Yang bermakna kebenaran pasti akan menang.
Karena memang ada asas dalam NU itu.
Mereka bilang kalian harus mikirin apa namanya lingkungan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Selain melatih kita punya fokus, kita punya konsentrasi, kita punya daya ingat.
Nah, di sini mungkin yang lebih penting bahwa semua kita menggunakan teknologi.
Karena skala serangan yang begitu dahsyat.
Sementara ini saya sebagai anggota Kompolnas dan Kompolnas secara umumnya belum bisa menilai peristiwa apa sebenarnya.
Dan ini akan diberikan support, Pak.
Itu secara investasi sebagai instrumen investasi itu aman kah untuk anak muda gitu?
Kami Biro Perjalanan Wisata ini clear.
Dan saya dukung. Terima kasih.
Misalnya tadinya anaknya kecil, kemudian anaknya lebih besar.
Untuk lagu-lagu pilihan, dan saat ini kami akan memutarkannya.
Tapi saya termasuk mungkin yang agak konservatif melihatnya.
Hal ini tentu mengundang respon dari warga lainnya yang berkunjung ke tempat ini.
Kemudian yang paling parah adalah ya itu.
Jadi memang ada dilema tersendiri terutama buat Mas Ganjar dan Prof Mahfud ya.
Ini pertimbangan dari audiens juga perlu diperhatikan di situ.
Kompolnas baru bisa mengambil kesimpulan akhir begitu ya, Pak Yusuf?
Saya bisa katakan perpaduan dua menu ini sangat pas.
Tempe, kalau kita makan satu kali makan itu nggak boleh lebih dari 50 gram untuk tempe.
Yuni tinggal gitu. Dan menurut saya penting untuk juga punya cerita yang mewakili mereka gitu.
Ditambah pas kejuaraan dunia malah.
Tol Cisumdawu ini terdapat 85 titik CCTV.
Jadi syarat administrasi gitu.
Sekali lagi, kalau ini kejadian terorganisasi atau merupakan sindikat,
Di saringan kita yang ada di TB Simatupang ya.
Dan membuang sendiri ke tempat sampah yang disiapkan.
Penjara sebetulnya penjara yang khusus digunakan untuk para pekerja paksa atau para pekerja rodi.
Kita bisa melihat, karena kami sendiri juga mendorong.
Lalu bagaimana proyeksi performa para atlet di ajang-ajang tersebut dan juga bagaimana pula tren partisipasi olahraga masyarakat di tahun 2000?
Dan kekalahan yang sama, Chan. Nah, itu seru tuh, Chan.
Bersilaturahmi tidak punya alternatif lagi.
Jadi sebenarnya seorang freelancer itu seperti ibarat memiliki perusahaan.
Saya kan tonton tonton juga itu mereka bikin apa interview sama siapa, podcast podcast mana itu.
Gary terinspirasi setelah bekerja bersama saudaranya yang juga petani vanili di Bekasi, Jawa Barat.
Syukur syukur kalau kemudian nanti ya PAN memasukkan persoalan yang berhubungan dengan pileg gitu.
Namun gejala katarak lebih cepat disadari ketika sering melakukan sesuatu dalam jarak dekat.
Nah, setelah itu maaf kita klik dulu ininya ya.
Rawon adalah kuliner khas Jawa Timur.
Sudut tekukan itu minimal 135 derajat, Pak.
Karena gue berkaca sama foto-foto gue yang sebelum-sebelumnya.
Bahwa seluruh cadangan pangan dalam rangka.
Target yang betul-betul menjadi harapan saya adalah bagaimana kemudian para oknum tentara.
Dan terima hidup yang kekal.
Bila bentor umumnya menggunakan mesin motor, becak motor Rusdi sedikit berbeda karena menggunakan mesin pemarut kelapa.
Kebetulan Kampung Pulo ini bersumber dari satu keturunan, yaitu dari Mbah Dalem Arif Muhammad.
Ia ditugaskan sebagai pelatih sekaligus pasukan pengapit.
Pelaksanaan festival saat ini yang dilaksanakan di Victoria Market.
Mereka berharap sampel-sampel ini pada akhirnya dapat memberikan wawasan.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Dan kemudian Bapak mesti lihat, Pak, perempuan Indonesia, remaja Indonesia itu sebagian besar anemia, Pak.
Untuk membuang sisa metabolisme dari tubuh.
Gimmick saya rasa nggak ada gimmick ya. Hanya.
Sekarang stadion dibangun nih, kayak JIS udah bangun.
Kemudian juga ada satu unit kendaraan mewah jenis Porsche.
They are ring-fencing all of the funding and putting it into social and affordable.
Mematikan usaha para pengecer tadi.
Area di dekat dinding luar sebuah bangunan adalah tempat yang paling berbahaya.
Alhasil kita perlu bedakan sungguh-sungguh antara bullying dengan ragging.
Karena pialanya kan 1 sampai 3 gitu.
Cuci tangannya sebelum dan sesudah makan.
Gitu, atau mungkin air putih anget. Pernah sih, apalagi waktu ujian gitu ya. Jadi kayak belajar.
Kita tidak perlu mencari SPKLU.
Karena setiap Jumatan kan teman-teman juga sholat di suatu masjid yang multicultural ya, di mana di situ.
Itu sama sekali tidak kelihatan.
Ya, artinya juga kita harus hati-hati.
Di mana BPOM akan melakukan pengawasan untuk menjamin mutu obat.
Sebenarnya dulu Mas Arief, saya, Pak Arief, saya, lalu beberapa teman yang lain itu tergabung dalam rembuk pangan bidang rembuk nasional.
Ketika kita berbicara tentang bansos ini.
Jadi aksesibilitasnya gampang, tentu ini menyangkut masalah keamanan dan kenyamanan delegasi untuk menuju tempat acara.
Nah, dengan potensi pertumbuhan di Jakarta misalnya yang memang masih terus ya menjanjikan.
Dan memberikan manfaat bagi masyarakat sekitar.
TC diajuin, Pak Joni setuju.
Tapi kalau lu kan ngomong tapi sempet ke Borobudur.
Kita sepakat basisnya puskesmas, tapi dia kecil.
Itu dibuka ke publik karena itu tanggung jawab ke publik.
Roadmapnya, yaitu dari bulan Maret sampai dari bulan April dan Mei.
Sampai ia duduk di bangku SMA.
Sampai buruh apot pun ikut ikutan.
5 karung makanan ikan atau pelet.
Nah itu hawa-hawanya tidak akan bertahan lama.
Sekitar 40% bangunan di kota Kahramanmaras, Turki yang menjadi pusat gempa dilaporkan mengalami kerusakan pasca gempa pada Senin lalu.
Salah satunya adalah Tangguh Zia Faisal Rumi.
Yang lahan dan pabriknya berada di sisi kiri dan kanan jalan.
Tapi ketika sekarang ke sini ternyata sama timnya hasilnya dialihkan bukan kakek-kakek gemes gitu ya.
Jika telah ada surat keputusan dari Kementerian Kesehatan.
Tergantung kebijakan pemerintah sih.
Nah, pedal juga yang mulai dari harga 400 ya sampai dengan yang
Bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Adalah survei BPS nasional kami di sentra-sentra produksi.
Biasanya yang diincar yang seperti apa?
Tapi kalau menjadi seorang Ali Budimansyah,
Kondisi tubuh yang kekurangan karbohidrat dapat membuat
umumnya biasa pakai kerupuk kalau disini pakai cheese stick atau stick keju nah disini juga ada kuning telur ayam yang diisikan untuk menambah rasa dari air rebusan weh
Oke, nampaknya saya mengalami.
Terima kasih, Dok, dan kita harapkan nanti kalau transformasi ini sudah betul-betul diimplementasi dengan baik.
Clickbait untuk NBA doang nih kayaknya.
Tapi saya rasa suatu saat harapannya memang kubu ini tidak kemudian terus menerus menjadi besar gitu ya.
Sehingga mungkin antrian di jalan tolnya tidak begitu banyak.
Sebagai orang yang minderan, orang yang tidak percaya diri.
Jajanan zaman sekarang ada.
Saat semua pasar kami tutup, ekspor kita tidak bisa kita lakukan karena bandara kita lockdown.
Di pasaran terdapat berbagai macam produk perawatan rambut agar rambut tidak rontok.
Baik Pak, terima kasih untuk perbincangan pagi hari ini.
Yang dipreservasi ini tadi juga dibisik-bisik ya Pak ya.
Ada tempat di sini nama Minisi Point.
Serta para gubernur, para bupati, dan para wali kota.
Membuat undang-undang yang kemudian ingin mereka rubah, tapi tidak bisa.
Barangkali ada terjadi mogok, kendaraan logistik yang logistik.
Pernah punya catatan ketika kita membeli pesawat dari sebuah negara gitu.
Terakhir itu angkatannya mereka Anthony.
Setelah mendengar vonis maksimal 12 tahun ini.
Sebetulnya berapa rupiah yang bisa kita keluarkan tiap bulannya.
Itunya langsung pas udah mekar langsung diminum.
Karena dari populasi yang kita lihat dan kita.
Karena mandatnya harusnya diasuh oleh negara, dirawat oleh negara.
Artinya produksi sekitar 1,3, 1,4, 1,5 juta ton per bulan.
Yang pertama, keduanya lah itu tanggal 1.
Kecuali mantau terus akses baik KAI, mungkin ada yang membatalkan atau reschedule.
Tengkleng sapi atau kambing, itu penyajiannya pakai gerabah tanah liat.
Kalau mau dicampur kuah, mungkin cara penyajiannya dicelup di kuah ya.
Namun, apakah penempatan barang di atap kendaraan ini bersifat aman?
Ikannya lagi pada snack time, lagi pada makan-makan.
Hal yang sama dirasakan pula oleh Damai Alivia.
Kalau dibandingkan dengan makan gratis, mana yang lebih diprioritaskan?
Kemudian rubber cone untuk digunakan untuk rekayasa lalu lintas oleh Korlantas.
Kalau Sebastian Vettel atau Max tuh mereka pernah dari tim-tim jelek.
Tapi itu narasi dibangun untuk memastikan bahwa
Persoalan Kemendak dan Badan Pangan merespon berbeda itu hal yang wajar.
Tapi secara personal, secara rumah tangga.
Erin beruntung, orang tuanya mendukung minat dan bakat musiknya.
Biasanya didominasi oleh umat muslim yang berasal atau keturunan dari Jawa, kemudian dari Bugis Makassar, termasuk juga dari Madura.
Sebagai usaha untuk meningkatkan kualitas, lapangan sepak bola Stadion Utama GBK ini dibongkar total.
Maka ini akan mengurangi subsidinya.
Nah, tapi udah, nah macam ini kan.

Dan lain-lain. Nah, itu pribumi sampai ke daerah Pasoreang sekarang.
Tapi overall pembalap cowok juga memperlakukan gue sih sebagai pembalap biasa.
Masih jauh banget dari itu.
Ada yang juga abstain.
Terus pada saat diparut itu.
Bagaimana antara mereka berjanji.
Berbagai menu kopi bisa dipesan sesuai selera.
Kebetulan kemarin suami masak ayam bakar.
Semangat supaya dia tidak patah, tidak putus asa. Dari kacamata psikologi, dengan mengikuti
Sekarang-sekarang juga udah dikurangin gitu, jadi nggak terlalu banyak kayak gitu lagi.
Jadi dalam kurun waktu 4 bulan Iqbal harus diundang ke
Jadi riset yang menyatakan ada yang sepakat bahwa ini bisa mempengaruhi.
Untuk Anda yang freelancer itu saya sarankan hingga 12 kali pengeluaran rutin.
Tokoh-tokoh perempuan yang ada di dunia otomotif kita juga suruh ngomong di situ jadi pembicara buat inspirasi mereka.
Saat ia mulai berjualan, dagangannya ditata di sepeda, bukan di sepeda motor seperti zaman sekarang.
Dan nanti menjadi 75 orang.
Pakai baju lengkap segala macam.
Dan memang ketika kita bicara tentang pertumbuhan ekonomi tadi yang saya katakan mencapai 6,2% di.
Sekaligus memenuhi impian almarhum ayahnya.
Dengan catatan, campuran tersebut alami.
Aku sempet latihan sama pelatih Inggris.
Saat ini masih begitu, Mas. Dari negara-negara seperti Indonesia gitu.
Semakin rendah kadar air pada brem, maka akan semakin awet walau tidak dimasukkan ke dalam lemari pendingin.
Kondisi air di Sungai Progo yang keruh membuat saya harus berusaha.
Suatu kandidat obat atau kandidat vaksin.
Ini kan juga banyak yang menyatakan bahwa sensitivitasnya mirip mirip.
Gagasan yang disampaikannya.
Sebelum pesawat tersebut terbelah menjadi dua dan dilalap api.
Sedangkan untuk saudara DS, dari hasil penilaian sementara.
Salah satunya adalah kue keranjang atau tikue yang wajib ada.
Apa bisa membuat kembali ke mantan kekasih?
Nah, itu juga apa namanya menjadi pertanyaan bagi saya, Pak.
Menurut GM Kreatif Bumi Langit Iwan Nazif,
Yang sangat menentang adanya penindasan.
Dengan adanya mulai panen.
Dan rakyat pun menagih kinerja para wamen itu.
Pak Alex sudah kembali bergabung bersama dengan kami lewat sambungan Zoom.
Ini kemarin tikus yang sempat dikarantina atau dipisahkan dari tikus-tikus lainnya.
Apakah Anda melihat bahwa Allah memiliki hukum yang kudus?
Kalau pakai sunblock yang water resistant gitu.
Terus jawabannya yang kita pilih juga yang paling menarik pastinya Bu ya.
Sebab barang siapa meninggikan diri, ia akan direndahkan.
Tapi lagi-lagi kalau dibandingkan dengan PCR swab.
Setiap hari kalau tim saya ngelihat itu.
Namun dapat memberikan hasil instan menyamarkan mata sembab dan mata panda.
Dan itulah yang dilakukan Cak Imin.
Menurut dokter gizi, dalam sehari kita hanya membutuhkan 1 hingga 2 gelas susu.
Prosesnya itu sebenarnya secara keseluruhan.
Ya, artinya menambah jaringan kan itu.
Kita bekerja dari berbagai macam tempat.
Bisa cepat turun dari andarannya, dari tempat rak-rakannya itu cepat turunnya, karena 2-3 hari kita bisa nurunin kalau hari panas.
R untuk rest dalam bahasa Indonesia adalah istirahat.
Kalau udah lulus S1 kita boleh milih mau pindah atau mau tetap di Satya Wacana.
Berarti nanti kalau lu kan 2 minggu lagi bakal berangkat ke Kanada tuh berarti.
Ada yang karakternya dibeli dan ada pula yang diberi hak eksklusif.
Atau sebenarnya masih sama aja?
Jadi saya mencari peluang di mana sih masih ada pekerjaan yang kosong kan gitu.
Bang Faisal, kalau kita melihat dari segi penerimaan negara,
Rasanya emang beda dari bakso yang biasa pernah saya makan gitu.
Jeroan sapi seperti kikil, urat, kuping, dan kawan-kawan direbus dengan bumbu kuning supaya nggak perengus.
Selain dari Kota Madiun, Jawa Timur.
Yang biasanya dia bisa menjual dengan margin yang kecil.
Rangkaian penting dari perkembangan Islam di wilayah Priangan yang kala itu.
sabar ikhlas dan konsisten menjadi pedoman tati dalam mempertahankan usahanya selama puluhan tahun
1,5 tahun tidak ke sekolah.
Sejumlah langkah diambil pemerintah untuk menekan angka penyebaran di bulan Ramadan.
Antara lain bahwa tempat itu tidak terjangkau.
Petani bisa memecahkan segala permasalahan yang kerap dihadapi. Bagaimana di hulu kita bersama.
Para pendengar, sekarang mari kita buka 1 Korintus 6 ayat 9.
Seperti di dalam angket itu ya dapat ditemukan gitu.
Saat meletus atau erupsi, gunung api bisa menjadi sangat menakutkan.
Sebuah keinginan mulai tumbuh di hatinya untuk mengalami jenis kehidupan yang baru.
Tapi kalau dibilang ideal ya ada juga beberapa cabang olahraga yang lo sampai 40 tahun, 50 tahun lo masih bisa ngegas gitu.
Masyarakat saat ini masih beraktivitas seperti biasa.
Nah, sayangnya pelaksanaan reforma agraria itu justru disimpangkan oleh pemerintahan.
Inilah video aksi penggandaan uang yang sempat viral di media sosial.
Yang masih terngiang diingatan ketika hakim sangat gemas mendengar dan melihat tingkah Mario.
Yang pertama adalah si pengemudi wajib menjaga emosi.
Ya, aparat setempat nggak ada yang periksa, nggak ada yang apa sih.
Ada cepat, kemudian masif, dan juga individual.
Apakah memang ini suatu urgensi yang kalau kita tidak import ini chaos?
Selebihnya, sesuaikan dengan anggaran Anda.
Seperti mengkonsumsi sayur dan buah-buahan antioksidan,
Sambil melihat, tak sadar saya menelan ludah.
Kita nggak pernah ragu dengan Vincent Kosasih dari dulu gitu bahkan.
Ya, kembali bahwa kita harus bersama-sama pada situasi yang sulit ini untuk kemudian merem seluruh aktivitas kita.
Mendukung dia untuk berperilaku secara positif.
Namun kalau melihat komposisi.
Kita menggunakan sekarang di
Maka nomor satu yang perlu dilakukan adalah budgeting terhadap pengeluaran bulanan yang memang rutin.

Terus ya udah akhirnya kena lehernya.
Nanti siapa yang akan bermain peringkat 4.
Penganiayaan ini. Mario Dandy pun duduk terdiam dengan kemeja putih bersihnya sembari mendengarkan.
Sayur selada hidroponik yang sudah dipanen ini biasa dibeli oleh para guru, wali murid, maupun siswa.
Rafael Alun memiliki transaksi di luar.
Kalau yang tetangga-tetangga yang mau.
Wah, itu dia. Banyak sih caranya.
Menuntaskan ini semua. Harus menunjukkan kegeramannya.
Jadi nggak bisa bikin hal yang sebebasnya kita gitu.
Berarti kalau menurut gue ya.
Tunawisma selama 5 tahun.
Serta rel troli untuk mempermudah keluar masuk logistik.
Sehingga diimbau untuk para pengendara.
Dulu saya juga ketika meliput juga rada rada takut ya Pak ya.
Ikan nanti juga bisa mengganggu lingkungan.
Habis itu besoknya kita latihan buat ada kompetisi namanya di sana.
Karena selisih harganya itu cukup besar gitu ya.
Those instructions on the passengers.
Jadi kadang-kadang serius, tapi kadang-kadang dia seorang senator, tapi dia tuh bisa bisa goyang-goyang sambil ngomong apa namanya?
For the NDIS to reach its potential,
Ketika dibongkar menjadi lapang, menjadi luas, menjadi imajinasi, menjadi kreativitas untuk membuat ini.
Dan kayaknya ngeri gitu, karena beberapa juga penutupnya kadang ada yang kelihatan mau lepas.
Luar biasa ya Pak ya, saya senang sekali dengan sayuran hidroponik.
Pas nyampe klinik dapat obat segala macam deh itu.
Satu, dua, tiga. Wah, wah, gak habis-habis sepertinya nih masukin mie instan ke dalam kuali.
Tapi nantinya bisa kemudian menjadi mungkin saja kelompok yang memberikan kritik masukan yang baik bagi pemerintahan selanjutnya gitu.
Pengumuman daftar calon tetap anggota DPRD Kabupaten Rote Ndao.
Memang ini saatnya untuk mereka bisa bersuara juga gitu.
Penerbangan ini di luar penerbangan reguler haji, di mana yang terakhir diizinkan oleh General Authority of Civil Aviation Arab Saudi dilakukan tanggal 22 Juni nanti.
Tapi poinnya untuk individual.
Menu andalannya adalah ayam kalkun bakar ala Thailand.
Yang tidak dapat diakses.
Damar Sinuko langsung dari Semarang, Jawa Tengah.
Kalau partisipasi itu basisnya adalah kesadaran.
Yang ditulis di batu dengan jari Allah sendiri dapat diubah?
Untuk melakukan karantina mandiri selama 5 kali 24 jam.
Mungkin percaya sama saya, akhirnya dimasukin ke rookie.
Karena dari Unklab kita ke Bitung bertemu dengan Stefan Lana.
Yakni Ian Ernest, Tsamara Amany, Michael Victor.
We've got more people. So all of those things.
Biasanya berapa tuh kalau 1 jam nunggu lumayan ya.
And so me and James would go every morning.
Ditiadakannya kegiatan seputar Waisak berdampak langsung terhadap kunjungan wisatawan.
Terus ada satu di Toronto juga namanya.
Terutama di tingkat konsumen.
Terus kita cincang sampai halus.
Proses pembakaran lemak dalam tubuhnya.
Meskipun kenyamanannya belum menjadi prioritas.
Ke depannya, Korlantas Polri akan memaksimalkan penggunaan chip berteknologi RFID tersebut.
Namun penyeberangan juga jangan dilupakan.
Tapi ada musim yang paling bagus itu.
Ya, jadi belum nasib sebagai juara.
Penulis laporan tersebut menyatakan.
Karena sekarang waktunya kita melancong ke Pasar Wonogiri.
Dengan memberikan kegiatan sesuai bakat dan minat.
Nah, itu bisa dilihat memang ada kualitas-kualitas yang terjadi penurunan.
Space atau rongga.
Ada pakaian sebagai simbol untuk menutupi kekurangan pasangan, sepatu yang berarti melambangkan.
Untuk mencoret caleg narapidana itu.
Karena kan ekosistem digital ini kan punya algoritma.
Nah, sebenarnya umroh secara keseluruhan bukannya ditutup.
Kemudian ada CPOB, dan juga nanti registrasi obatnya.
Suhu udara yang dingin juga membuat jalannya impuls syaraf sedikit berkurang, sehingga badan terasa lebih lambat atau kaku.
Mistis dan supranatural. Bagi banyak caleg, belum afdol.

Kalau di episode kedua kita udah pernah ngobrol.
Jadi gini, mengkonsumsi makanan atau minuman manis itu memang diyakini dapat membuat perasaan menjadi lebih baik.
Jadi dia mesinnya bisa merespon apa yang kita mainkan.
Badan Nasional Penanggulangan Terorisme juga bekerja sama.
Dan dari situ juga kita perlu memberikan pendampingan pada.
Nah, mereka yang jadi kita yang bikin acaranya apa, terus misalnya nanti kita bikin kegiatannya seperti apa gitu.
Caimin akan mirip dengan Mas Anies, banyak mengkritisi.
Paras idaman akan mudah didapatkan secara terukur.
Punya pengaruh, terutama di kalangan Gen Z.
Wah, itu mendorong harga lebih tinggi lagi.
Adanya lintasan baru ini sangat membantu.
Jadi anak buah Bapak tidak melapor kalau kemudian PT Toba Sejahtera, perusahaan Bapak, menaruh saham di PT GSI Lab?
Tapi apa yang terjadi kita lihat bersama.
Sekelas Rafale ini kan mungkin sudah 15 tahun yang lalu ya, Ferry.
Dilanjut sampai bulan Juni malah gitu loh.
Nah, mungkin beberapa dari kita sudah merencanakan dengan detail.
Sejak zaman Nabi dahulu, takjil di negara Arab dikenal dengan mengonsumsi makanan ringan dan manis.
Setuju atau nggak setuju Lakers back to back champions di NBA tahun depan?
Tentu ini akan memberikan juga kesempatan untuk lebih memperkenalkan produk kita.
Untuk umum ya, bukan orang-orang dari UNSW aja yang bisa datang.
Jadi kalau dalam berdamai itu ada tiga cara juga.
Oke, sekarang jam 6 lewat
Otomatis kalau mengejar informasinya dulu, mengejar pasarnya emas itu kan bermainnya di malam hari.
Gue pengen jadi atlet yang jago lah.
Apa ya, distractionnya beda gitu dibanding zaman dulu.
Terus udah gitu ada pemain-pemain juga yang ikut terlibat.
Tapi masuk kuliah juga cukup aktif dong di komunitas basket dong.
Halo Mbak, boleh minta waktunya sebentar?
Jauh dari hiruk-pikuk kota metropolitan, Raja Ampat menawarkan ketenangan dan kedamaian.
Tadi sempat bingung nih, gimana ya kok empek-empek dibikin kayak keju gitu ya.
Di desa Chibok di wilayah Borno.
Filler adalah suntikan untuk menambahkan volume pada area wajah tertentu.
Ketiga, hemat listrik menjadi salah satu upaya.
Tapi nanti kalau sudah selesai tentunya akan kita sampaikan ke masyarakat.
Dia bisa menjadi warna orange.
Sebetulnya masih ada.
Tampak masyarakat antusias untuk mengikuti kegiatan ini dari anak-anak hingga dewasa.
Setelah seorang siswa kelas 9 di New South Wales.
Cuma nggak punya ini aja, nggak punya.
Buksi kemarin abis juara DBL apa ketemu sama gue, ya gue menang.
Ahmad Munsif dan dua orang rekannya ini lebih menyukai berlari tanpa menggunakan alas kaki.
Ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Chan, kita seperti biasa lah, kita di akhir obrolan kita ini kita ajak Dede main sedikit, Chan.
Because everybody feels very threatened by artificial intelligence.
Dan telah meninggalkan teladan bagi kamu.
Apakah sebuah simbol atau maknanya apa ya dari kemeja biru muda ini?
Dan itu kita sudah proving di banyak tempat, satu kali tanam cabai saja untuk hortikultura sudah balik modal.
Begitu juga guide yang kami pakai juga ada izin berlisensi dan anggota asosiasi.
Dan mereka adalah sekelompok artis seniman di Melbourne.
Padahal rokok saja sama minuman keras.
Iya, dulu gue main bola dulu sampai kelas 5 SD kan.
Is really good. It's a beautiful country. How was the girl? How was the girl? The girls are great.
Kakak kan sebenarnya track recordnya banyaknya di streetball.
Juga teman-teman guru nanti menyesuaikan pada kondisi digital tadi.
Apa pun yang Anda telah lakukan.
Dan saya yakin tidak akan muncul.
Biarlah ini akan menolong kita semuanya untuk kembali menyerukan pekabaran-pekabaran yang penting melalui siaran-siaran Radio Advent Suara Pengharapan.
Hari di mana perempuan berusia 51 tahun.
Soalnya baru ngedengar kabar aja katanya awal Januari baru ikut latihan.
Iya, hype-hype-nya kan ke bawah kan.
Untuk melindungi dan pertahanan bangsa ini dari segala bentuk ancaman begitu ya.
Terutama masyarakat kelas menengah ke bawah karena sepeda motor yang hanya mampu dibeli.
Terus warnanya juga kan menarik seperti itu.
Apa pun penyebabnya, sebenarnya di belakang ini bukan masalah personal ya.
Dia bisa gunakan anggaran untuk bersaing.
Tapi kalau misalkan suatu saat nanti saya lebih maju mungkin ya, kapasitas saya akan lebih besarkan, mungkin bisa bikin tas, sepatu, dan yang lain-lain.
Jadi banyak pilihan yang bisa kita dapatkan, ya, tidak hanya di bawah laut, tetapi juga di atas daratan.
Untuk rutinitas Koko sebagai yang udah berkeluarga gitu.
Ada 7 lapangan ya tadi saya hitung.
Pengamat budaya Sunu Wasono menilai keingintahuan terhadap hal-hal gaib dilatar belakangi oleh kepercayaan masyarakat.

Jadi bikin akun baru ah buat khusus upload foto basket gitu kan.
Bersama dengan salah satu penumpang yaitu Okta.
Penyusutan otot juga bisa mengakibatkan hipertensi atau tekanan darah tinggi.
Selain makanan, Azerbaijan juga memiliki teh yang khas mengandung berbagai macam rempah.
Ya awalnya nggak ada kepikiran apa-apa, nggak ada target.
Ini dibuat dari berbulan-bulan yang lalu sudah disiapkan.
Cuman saya kasihan aja lihat si Abah.
Dan ini trennya akan turun terus nanti kan.
Kan kipas angin itu kan bagaimanapun dia kalau kita berkeringat dia membuat jadi dingin kan.
Wah, itu pikirin, wah ini gue salah nih berarti. Ada yang salah dengan permainan aku atau gimana gitu kan.
Terutama itu yang keluar dari Bawaslu.
Tapi emang karena bokap suka bola, bokap awalnya tuh sempet ini gak sih?
Nah ini kalau lu dulu pas lagi pindah ke sini untuk adaptasi adapt sama bahasa Indonesia berapa lama tuh?
Echolocation for certain cetaceans.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual Ketua Institusi Studi Transportasi Dharma Ningtyas.
Dia pimpin kau sekarang.
Gue tuh memperkenalkan banyak permainan terhadap anak gue.
Namun kini ia fokus membuat tempat sampah.
Baik dari sisi bisnis komersial Waskita sendiri yang kira-kira tidak cukup baik dalam mengelola sisi aspek keuangannya.
Pawestren sendiri diambil dari kata estri yang berarti perempuan.
Nah, ini saya rasa kita melakukan tadi dorongan moral.
Seperti di video musik terbarunya bertajuk Putus Tapi Cinta.
Semoga sukses selalu ya Bu untuk juga pelaksanaannya Paskibraka di tahun yang akan datang.
Nggak cuma satu dua orang gitu, tapi banyak orang yang terlibat itu untuk satu program doang.
Masalah suap menyuap, yang dihukum yang.
Untuk mengikuti Banyuwangi Blue Fire Ijen Com Challenge.
Dan biasanya umat Muslim ketika saparan akan datang ke sini untuk mendoakan leluhur mereka.
Bahwa ada indikasi bahwa
Jadi sebenarnya harus menghindari manis-manis dari muda.
Jadi kesegarannya makin bertambah-tambah.
Namun, ATO sekarang telah memutuskan untuk menutup setidaknya 270 juta dolar.
Australia Post kini akan mengirimkannya setiap 2 hari.
Makanya saya bawa yang kuliner lokal aja deh.
Gancar Wicaksono, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Menyelenggarakan Festival Makanan Indonesia selama akhir pekan lalu.
Ada strategi khusus mungkin, Pak Subakti?
Yang mau dikirim ya nanti ya, dimasuk barang lagi ya.
Kemudian alat-alat yang sederhana, misalnya inkubator, kita juga bisa bikin di Indonesia.
Iya, itu dia mikirnya pas kuliah bakal oke gitu kan.
Ada yang mau berlibur ke sana? Yuk ikut saya.
Tiap kali kita udah bisa selesai gitu ya, sampai finish gitu.
Tetapi yang melakukan demo di luar dari masyarakat Rempang.
Travel tuh sudah menyiapkan SDM gitu ya, atau baik itu pemimpin, pemuka, pembimbing.
Kalau kawan baik, kenal bagus.
Antusiasmenya yang dilihat dari masyarakat Indonesia sendiri.
Sampai menahan diri dari panasnya suhu di tempat produksi gula semut.
Mark Klok, Elkan Baggott, terus Ramadan Sananta.
Jadi upaya-upaya untuk reklamasi ya.
Ya dekat-dekat sama lingkungan pemerintahan ya.
Saya pun diberi kesempatan untuk bertanya langsung ke Al dan El.
Akan ada kejadian epicentrumnya di situ.
Harga gabah atau padi yang cukup kompetitif.
Tadi main cuma 12 menit.
Perhatikan proses menikah, Pak.
Yahudi itu adalah sebuah agama.
Juara Asian Championship 2021 Jakarta itu ya.
Pak Lutan, saya ingin tanya, apakah kemudian pemerintah punya penelitian-penelitian yang bisa membuktikan itu tadi?
Sama siapa ya? Lupa gue juga. Bukan,
Nah, ini kan juga perlu keterbukaan, transparan kalau memang biaya timnas itu cukup besar.
Karena memang mayoritas masyarakat di sini kan bukan muslim.
Tentu saja perbedaannya sangat signifikan ya.
Memberikan pemahaman tersebut terhadap wisatawan asing?
Harapannya sih trotoar ini juga dibersihkan seperti trotoar yang di depannya gitu.
Opioid farmasi kini menyebabkan lebih banyak kematian terkait obat di Australia dibandingkan dengan kategori obat lainnya.
Kalau sudah lahir dan tumbuh, mungkin bukan stunting, Pak, itu.
Kita campur dengan ini.
Bapak, Pak Yusuf, ini kan salah satu isi dari revisi UU Penyiaran.
Nanti lo kalau mau motor Mio juga bisa gue beliin.
Kayak dia ngeliat anaknya masih nangis gitu loh, Hmm.
Sarapan yuk, sarapan yuk, yuk, yuk, yuk, yuk, yuk.
Namun saat tim mendatangi rest area tersebut belum terdapat tempat pengisian BBM.
Tapi belum pernah muncul ya.
Yang memiliki kemampuan untuk memberikan layanan. Ya.
jadi menampung air takutnya airnya masuk nanti akan berat nanti jatuh ke bawah seperti itu
Itu yang membuat saya tertarik.
Itu melalui kepabeanan resmi dan mereka secara resmi punya hak sebagai importir resmi.
Mengatakan bahwa perpindahan penduduk ke daerah regional itu dijuluki sebagai Renaissance atau kebangkitan regional.
Tidak mengandung kayak bahan-bahan kimia, pestisida atau.
Berbagai jenis buah-buahannya super komplit.
Dan yang terakhir, pastikan juga memperhatikan adanya modal kerja.
Sebenarnya Mas, yang harian, yang tidak mampu.
Ini tadi Dokter Dante, orang Indonesia yang mampu, mereka sering terbang ke Singapura atau ke Thailand ya, atau bahkan ke Amerika Serikat untuk mencari pengobatan.
Karena kalau ya cowok gitu-gitu lagi, gitu-gitu lagi gitu loh.
Itu risiko kekambuhan kankernya itu lebih rendah dibanding mereka yang makan isoflavon dari kedelai ini yang porsinya lebih kecil.
Ya, mempertimbangkan misalkan dengan.
Ketika mendengar majelis hakim memvonis mantan Kepala Divisi Propam Mabes Polri, Ferdy Sambo, dengan hukuman mati.
Sementara untuk menjaga tanaman dari hama, para petani muda keren menggunakan biopestisida.
Baik, saya ingin ke pihak Bapanas dulu nih, Pak.
Tapi kalau misalnya aku mungkin keluar, mungkin aku taruh kayak foundation atau concealer kayak buat ditutupin.
Maka sekarang posyandu melayani hipertensi, mencek gula.
Sehingga perabotnya juga sudah banyak dan seterusnya.
Kalau memungkinkan makin kecil dan di rumah saja.
Pinggir jalan gini sih, tapi lihat yang beli, antri, dan rela jongkok buat menikmatinya.
Jadi menurut saya itu untuk melonggarkan beban masyarakat begitu.
Alternatifnya, Anda mungkin menemukan.
Lebih gedean kembalian Indomaret, bro.
Sehingga ada kesetimbangan antara pasokan dan juga harga di masyarakat.
Jadi PPIA UNSW termasuk salah satu perhimpunan pelajar Indonesia.
Kita bersyukur dengan peraturan.
Ya kayak ngeremnya dan beneran gambarnya beneran ya.
Ro'olua adalah salah satu makanan khas warga Sumba.
Lalu bagaimana kalau misalnya dari kacamata psikologi melihat anak anak agar tidak trauma?
Setelah kantor perpajakan Australia diam-diam mengaktifkan kembali.
Pak Prabowo udah langsung gaspol akan diterapkan nih, Prof.
Terus minum, aus, terus sering buang air kecil.
Syahrir yang mendengar Jepang menyerah kepada sekutu setelah Hiroshima dan Nagasaki dijatuhi bom atom.
Dugaan dugaan itu dengan data data macam macam dan sebagainya.
Tidak berpuas diri dengan capaian yang ada pada saat sekarang dari penanggulangan pandemi.
Kalau gue sih seperti itu ya buat Betul.
Apalagi mesin yang kagak kelihatan ya.
Dan bekerja di luar domisilinya juga termasuk yang dapat berpindah tempat memilih.
Wisatawan asing tak diperkenankan masuk ke Indonesia.
Itu efektivitas yang kita harapkan kalau undang-undang PDP jadi.
Kan mau ke sma aku biasa kan nyari nyari sekolah itu.
Seperti hari ini misalnya gabah di antara 5.200, 5.500 gitu ya.
Cuman akhirnya ternyata CLS nggak main lagi kan.
Jadi rumah sakit yang berbasis kabupaten sudah bisa menangani.
Betul, ditambah SDM, ditambah peralatan begitu ya.
Karena tadi Anda mengatakan dijanjikan hadiah tertentu dalam US dollar.
Maka akan ketahuan bahwa dia ibunya sehat.
Saya kira dampak politiknya terutama buat persepsi publik atas pemerintahan Pak Jokowi tidak besar.
Oke, baik. Kita lihat nanti hasilnya karena sekali lagi yang bisa mengukur adalah angka statistik ya di survei ya, Bang Ege ya. Betul.
Serta program makan siang gratis yang mungkin di bulan Oktober setelah dilantik.
Memang setelah gue lihat ada satu.
Apabila laki-laki disarankan antara 1.750 sampai 2.000 kalori per hari.
Ya, tetapi bagaimana kemudian insentif yang
Bahwa tentara pemerintah telah menyergap mereka dan sepertinya tidak ada jalan keluar.
Walaupun tadi yang saya bilang bahwa Anies Muhaimin sudah menyatakan menerima dan menghormati loh.
Ngegenggamnya jangan terlalu kencang.
Harus ada cadangan pangan di daerah itu harus ada.
Di Hong Kong dia musuh.
Bahwa program ini bukan hanya menjawab pertanyaan, Tetapi juga dapat.
Malu juga gitu ya untuk kemudian pemerintah sudah cukup membatalkan, kemudian kembali lagi aja kepada undang-undang sebelumnya.
Yang menunjukkan ke mana arah saudara.
Maksudnya dia tuh bekas pebasket terkenal loh di zamannya loh.
Jadi awalnya selonjoran dulu.
Tapi selain itu, Indonesia juga saat ini sedang berproses begitu untuk mengesahkan Undang-Undang PDP.
Dan kami saya kira ini sudah saya laporkan ke Bapak Presiden.
Night Market sendiri tahun ini udah menginjak ke 22 tahun.
Ini adalah tugas yang tidak ringan ya buat pengelola.
Itu sesungguhnya ada orang yang dicatatkan.
Nah, dari situlah akhirnya kita coba ingin ya membantu dengan melakukan kajian-kajian terhadap adat.
Dialah yang pertama kali mengambil Prastawa untuk bermain di klub basket profesional miliknya itu.
Bedanya paling dari sisi yang lempar mungkin dari bawah, lebih pelan bolanya.
Terselesaikan PR-nya.
Di wilayah Adisa, Lebanon 2 tahun lalu.
pemain lagi kan, itu kan udah masalah tim sebenarnya kan ya.
Suara azan pun dipelankan dengan corong suara menghadap ke dalam masjid.
Dan jangan juga langsung kita cepat-cepat pakai air dingin atau air es itu jangan.
Waktu itu yang benar-benar mungkin jadi permasalahan dari dulu.
Namun ada juga pelanggan yang sudah 4 bulan menitipkan kura-kuranya dan belum diambil.
Nah, bagi Anda warga Bandung atau daerah sekitarnya,
Di mana perikanan pelagis ini sangat menjanjikan.
Dari teman-teman Tionghoa yang setelah 15 hari setelah Imlek baru ada Cap Gomeh. Namanya perayaan Cap Gomeh.
Singkawang bukanlah penghasil kopi.
Maka tentu situasinya akan menjadi berbeda.
Gangguan pernapasan. Akan tetapi, dalam satu kasus gas air mata yang kadaluarsa, dampak dan
Juga dengan di payung rumah sakit, kita mesti akan punya grip yang lebih kuat untuk mendukung supaya ini berjalan dengan baik.
Ya udah di situ pas jur
Kalau dulu memang banyak sekali, Mas.
Mereka adalah bagian dari kelompok besar yang terdiri dari sekitar 160 paus pilot yang terdampar.
Sebagai alasan utama ya.
Maka manusia bisa melakukan aktivitas.
Salam sehat selalu, tapi perlu kami sampaikan pula bahwa sebenarnya kami tim CNN Indonesia juga sudah berupaya untuk mengundang pemerintah ya.
Terus membahayakan konsumen juga.
Ikutin aja apa jalurnya tuh ikutin gitu.
Fokus PON, fokus ini dulu timnas. Nah, setelah itu insya Allah lah.
Tidak ada barang milik pelanggan yang rusak selama pengiriman.
Sejak pagi hari, Pasar Magersari sudah nampak sibuk. Bersamaan dengan itu, denyut kehidupan.
Tapi di satu sisi tadi laporan tim kami di lapangan menemukan kenyataan bahwasannya harga beras masih tinggi dan belum ada titik terang.
Tetapi kalau organnya masyarakat saya kira enggak lah.
Memang sudah teruji baik walaupun berada di luar negeri seperti itu. Kolak pasti ada dong ya.
Atau menjadi pelipur lara atau mungkin bisa dibilang stress relief kita.
Tidak sesuai dengan range tertentu, begitu kandungannya elektrolitnya harus segera diganti.
Jadi rotinya itu kita kasih peninggi sedikit yang dilapisi oleh aluminium foil.
Bersama Syekh Panji, saya diajak melihat.
Jadi kalau PPLP kan mungkin dia.
Tapi juga bahwa masyarakat juga perlu.
Ali Budimansyah adalah pemain Indonesia terbaik.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.
Saat itu lagi libur mau lebaran.
Untuk memenuhi target 100% pada 2030.
Mau curhat kepada saudara tentang masalah kehidupannya.
Oh, jadi untuk karir awal itu.
Jangan khawatir kepanasan selama perjalanan karena tersedia automatic sunroof atau penutup jendela otomatis.
Seperti itu sih. Jadi sebenarnya harapan gue dipanggil ke kota-kota lain untuk lapangannya direstorasi sama tim South Park. Gitu.
Ya, sangat memungkinkan ya, Mbak Eva, karena kita tahu bahwa perkembangan daripada penanganan COVID-19 ini sangat dinamis.
Agar tidak terbengkalai seperti infrastruktur.
Sekaligus kuasa hukum pemohon gugatan uji materi Undang-Undang Narkotika Iftitah Sari.
Jadi misalnya salahnya sama, dia saya marahinnya lebih.
Dia sendiri yang milih, saya sama ayahnya hanya mengarahkan aja.
Nah, ini dia tikus yang baru lahir.
Bagaimana KPI harus memverifikasi begitu banyak konten.
Saya hanya punya kreativitas.
Bahan pelarut yang berbahaya tersebut yang seharusnya tidak digunakan.
Berintegritas tinggi, berprestasi, dan memiliki pengalaman yang luar biasa dalam pemberantasan korupsi.
Kalau kami tidak mencetak apa pun di sini, kami menumbuhkan.
Per jam pada ruas Japek, Cipali, Cipularang, Kanci, dan juga Kalikangkung.
Mas Reza, kalau ngelihat datanya mungkin angkanya nggak sebanding gitu ya.
Karena kan sudah bermain di pasar yang cukup luas gitu loh.
Selain itu, air kelapa ternyata sering dipercaya bisa menyembuhkan saat kita keracunan.
Ia kemudian mengambil senjatanya untuk menembakkan ke bagian kaca.
Itu yang kita merasa ya kerepotan sendirilah di jalan.
Tapi yang masih kurang adalah bagaimana sosialisasi.
Meskipun tadi artinya para pengambil kebijakan perlu untuk mengantisipasi adanya.
Bela sungkawa kepada seluruh keluarga penumpang dan awak pesawat penerbangan SJ 182.
Tapi satu sisi tadi gue juga sempat ngobrol sama Papen ya.
Karena kami selalu melakukan yang pertama adalah inovasi.
Dan sejauh berapa kereta yang akan melintas.
Untuk ya kasarnya seperti menggenjot lah untuk biar lebih banyak nih perempuan-perempuan yang ada di dunia balap gitu.
Nah, besoknya saya nonton lagi sore jam 15.
Ya, perkembangannya seperti bantuan-bantuan cool box ikan.
Tapi yang kita khawatirin kalau misalnya terlalu over, kita bablas, kita terlalu bersemangat.
Tapi kita harap di tahun 2025.
Menanggapi informasi kasus ini, Ketua Tim Komunikasi IKN akan melakukan cross-check lapangan.
Karena pasti Anda akan kesulitan untuk menemukan kantong parkir.
Dan juga nanti sore nanti ada tim Indonesia.
Kalau secara psikologis, bagaimana pelaku menentukan profil targetnya?
Tetapi dalam ragging, sesungguhnya orang yang tanda petik menjadi korban.
Nanti admin tinggal jawab.
Untuk membuat aturan hukumnya, yaitu Undang-Undang tentang Pemilu yang kemudian membatasi usia minimal.
Dia diaduk biar santannya nggak pecah.
Waktu Indonesia Barat, saya masih di Stasiun Cawang.
Sehingga peran Satgas di lingkungan rumah sekitar ini diperlukan.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Alex Anifantis dan Alex Jones untuk SBS News.
Hampir 20 juta ton hanya dalam tempo 10 tahun.
Penambahan sebesar 3,5 juta.
Ini merupakan potret betapa di negara tanda petik semaju Amerika Serikat pun komitmen organisasi militer untuk menindak personil-personil mereka yang nakal.
Dan juga orang-orang lain di sana.
Tapi kan ini juga perlu kita supaya supporter yang ada ini.
Buruh tidak puas dengan Undang Undang Cipta Kerja.
Yang tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Maka ia akan mengalami penurunan kemampuan pembuluh darah arteri untuk membesar sebesar 50%.
Kalau seperti ini kita kasih 5 sampai 10 ekor kecoa dubia.
Sedari muda udah sangat berprospek gitu ya.
Ah, orang juga udah tahu gue siapa kok.
Nanti seakan-akan butuh satu waktu untuk mulai melontarkan satu atau dua dalam tanda petik.
Tentu bagi saya pribadi dengan bantuan doa.
Ya untungnya aja muncul lah di timnas elit ini kan.
Pikiran yang banyak ya, apalagi ditambah dengan caleg yang kompetitif ya, kompetisi tadi.
Maksudnya kita belum pernah terkait dengan karakter-karakter lain.
Metode tanam yang dipakai adalah metode dasar atau bottom method.
Yang masih bertahan di Banyuwangi.
Padahal iklimnya sudah sangat bagus.
Kita butuh pertumbuhan ekonomi 6, 7, bahkan.
Jadi memang horornya adalah di titik 66 itu.
Soal mana yang mau dipilih, silakan saja dipilih.
Melalui aplikasi mobile dan semua bisa.
Salah satu penyebab kecelakaan lalu lintas adalah akibat mengantuk dan memaksakan diri.
Itu memang kan nggak ada rest area, langsung naik ke atas, baru ada rest area nanti 57.
Jadi kelihatan kan kalau masuk Telkom, wah ini Sultan nih anak Telkom kayak gitu gitu. Makanya waktu itu.
Apakah Bapak setuju dengan gagasan saya untuk memberi makan bergizi untuk seluruh anak-anak Indonesia?
Ini yang gawat kalau seperti ini terjadi gitu kan ya. Baik.
Nah, tapi ada beberapa balapan yang kayak kita tahu, misalnya siapa tuh bapaknya Carlos Sainz.
Kemudian sekarang ke zaman PPKM.
Jadi pena dan orang sekalian penuh.
Nah, yang jadi pertanyaan sebenarnya ada juga tuh.
Perjalanan panjang saya membuat gula semut akhirnya rampung.
Baik, saya akan ke Pak Salim terlebih dahulu.
Ada langsung nomor raknya, langsung ke raknya ambil gitu.
Dengan bersurat di setiap kepala sekolah.
Inggris ini di dunia gitu. Tapi kemudian.
Dengan chatbot yang kepribadiannya menyerupai Ruli.
Artinya tidak ada riwayat perjalanan atau aku perjalanan dari luar negeri.
Jika terdapat dalam Alkitab, saya percaya.
Apalagi jika kita tidak familiar dengan finansial teknologi.
Gue akan meninggalkan kantor gue untuk bisnis.

Dan satu lagi adalah partisipasi bermakna.
Pada kita sebab
Namun, beberapa hal sebaiknya perlu menjadi perhatian pengemudi saat tidur di dalam mobil sambil menyalakan AC.
Lalu jika penuh, pengendara diminta tidak berhenti di bahu jalan.
Kami sebagai Badan POM, sebagai institusi regulator dan pengawas.
Dengan cara manual, pembuatan cobek juga memakai alat press untuk mempercepat proses produksi. Sebelum membuat cobek,
Baik saat pernikahan keluarga Raja Puri.
Namun kita harus tetap berolahraga rutin.
Hambatan-hambatan atau trigger zone apa.
Karena apa? Kalau gerakan strengthening itu lebih membutuhkan banyak tenaga ya.
Jakarta itu bukan terisolir gitu.
Biar ada kegiatan-kegiatan sehingga bisa memperkenalkan.
Lagi pula menurut saya sekarang saat ini Cak Imin lah politisi NU yang paling populer dan paling hebat sekarang.
Tapi sebetulnya dari segi level klubnya sebetulnya hampir sama aja dengan pemain-pemain kita ya.
Nah, kalau cicilannya 5,9 juta rupiah, artinya si pekerja ini itu.
Satu paket ini bisa dinikmati dengan harga Rp100.000 dan bisa disantap untuk banyak orang.
Tetapi buat Pak Mahfud atau pendukungnya.
Yahudi, Israel, dan Zionisme.
Bukan cuma satu apartemen, mungkin satu kayak apa 社区 itu kayak nggak cuma satu gedung tapi beberapa gedung apartemen jadi satu.
Jadi perintahnya Pak Presiden, bagaimana menjaga ketersediaan.
Dari bawah bareng-bareng temen-temen gue gitu.
Yang sebelah kiri, yang kanan tetap.
For example, an infectious disease.
Di zaman sekarang, kalau ingin mencari pasangan cukup buka handphone.
Karena juga hampir boleh dibilang memiliki segmen bisnis yang serupa.
Salah satu faktor yang harus diperhatikan agar selamat dalam berkendara, apalagi dalam perjalanan jauh, adalah faktor kelelahan.
Perlambatan ekonomi di Tiongkok juga merupakan salah satu hal yang
Salah satunya keinginan untuk meraih banyak suara, menang pemilu.
Tentu yang pertama dilakukan aparat di sini adalah melakukan tindakan preventif ya.
Mereka menganggap positif karena selain dengan harga beras yang sudah mulai turun.
Menghindari resiko ini, salah satu pegiat olahraga.
Vibes-nya seperti apa perbedaan dengan Indonesia? Iya.
Kolaborasi yang mengintegrasikan antara fungsi visual, kognitif, motorik.
Apalagi barangkali terkait dengan obat-obatan terlarang, narkoba, jenisnya.
Gue baru ya telat kuliah sih, telatnya telat banget malah kayak.
Sejak awal, pengelola memang sengaja menjadikan Santorini ini sebagai daya tarik.
Jendela, fasad, dan detail arsitektur sering kali menjadi bagian pertama dari bangunan yang runtuh.
Dadah bos, aku tunggu.
Tapi anak-anak demam kadang-kadang mereka merasa.
Saya sendiri waktu itu install Tinder ya karena sesuatu yang baru ya, bisa berkenalan dengan lebih banyak orang.
Apa harus punya surat izin atau apa kan nggak tahu juga.
Suruh main, udah lempar anduk itu kalau bisa.
Karena dengan demikian biaya bunga yang perlu kita bayarkan.
Ini bokap nyokap lu tuh berarti ini gak sih?
Nah, padahal untuk menjaga tahanan di daerah tenggorokan kita itu harus kondisinya lembab.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.
Jika berlebihan, maka dapat menyebabkan berbagai resiko penyakit.
Jeruk nipis dan plum Davidson dapat menjadi pelengkap yang luar biasa.
Ada beberapa kali draft resolusi, Mbak Desi.
Karena kan Dila dapat full scholarship.
Sebenarnya lebih banyak bahwa itu keturunan dari orang Bali asli.
Klub-klub itu, kemudian kita bikin kesepakatan.
Sementara itu, untuk wilayah dengan PPKM level 4.
Dan satunya lagi adalah sekitar Jabodetabek.
Banyak banyak medium yang kasih slot free untuk ditonton gitu.
Dan problem yang terjadi di Indonesia itu waktu itu pertama bullying.
Kebutuhan mineral juga bervariasi, mulai dari kalsium, fosfor, zinc, magnesium, hingga yodium.
Belakangan ini banyak yang mati juga.
Jadi aduh harusnya emas, perunggu udah nggak dianggap gitu harusnya.
Mendata, membuat paper dan lain sebagainya.
Komposisinya ini ada usus, kemudian ini babat, empal, sama dendengnya.
seperti yang sudah dialami adik adik pas gibraka dua ribu dua puluh tiga tiga ratus satu
Seperti minyak jagung, wijen, dan bunga matahari.
Walaupun sebenarnya nggak semuanya visual sih.
Seiring dengan nanti KPU sudah memutuskan siapa pemerintahan yang official.
Namun ada juga peneliti yang membutuhkan tikus jenis ini.
More sweet vocal techniques. So we wanted those.
Kalimantan juga memerlukan kereta api.
Motivasi nih Bu untuk orang-orang juga yang sama-sama menderita diabetes.
Untuk terlibat dengan komunitas sekolah.
Gak apa-apa, justru cita rasa yang saya buat itu berbeda dibandingkan dengan yang ibu-ibu buat.
Karena memiliki ukuran tubuh yang sangat besar.
Taruhannya. Bagi warga yang sudah puluhan tahun tinggal di kampung ini, mereka sudah bersahabat.
Yang merebut pikiran dan waktu.
Terus dilakukan oleh pemerintah provinsi.
Nah, dua lagi ini khas dari Hotel Intercontinental.
Nah, saya khawatir misalnya ibu kota kemudian dipindah ke Kalimantan.
Berarti sekarang udah fokus di rumah aja ya kok ya?
Terus badan pun saya itu seperti bayi terlahir kembali.
Kemudian sekarang seringnya sama Miyu Kato kan dari Jepang.
Dan akan sudah dapat digunakan di bulan Desember mendatang.
Maksudnya kan dari kemarin-kemarin kita jadi atlet itu kan kita udah ngumpulin lah sedikit-sedikit itu, maksudnya materi yang masuk ke kita.
Polisi menetapkan dua remaja sebagai tersangka pembunuhan seorang anak di Makassar. Tersangka membunuh dengan niat untuk menjual organ tubuh korban di internet.
Udah langsung di apa ya istilahnya, ada yang disuruh tutup lah, ada yang segala macam.
Karena emang gue juga seneng basket, gue seneng foto, jadinya ya foto basket enak.
Korban ini jadi kehilangan atau loss of self gitu.
Terang-terangan mengincar kos-kosan Putri.
Kemudian akan dilakukan pengamatan selama 28 hari.
Dia tetap menjadi subjek yang harus diperhatikan.
Yang memiliki riwayat penyakit jantung dan diabetes.
Bukan pelayanan secara keseluruhan, misalnya kualitas rumah sakitnya.
Indonesia merupakan peringkat nomor satu dunia sebagai negara dengan korban jiwa terbanyak.
Memang trade-trade yang diajukan Sixers sih.
Berarti elementary schoolnya kan cuma 1 sampai 5 tuh, ya kan? 1 to 5, yes. Ya.
Pihaknya menegaskan bahwa kegiatan konservasi mendapatkan perhatian khusus.
Jadi semua yang datang benar-benar untuk sepak bola.
Kadang-kadang anaknya udah suka banget.
Bahkan harus dikembangkan lagi sih ya.
Ya, setelah dari Seaba pulang ke Salatiga, habis itu baru saya pindah ke Satria Muda.
Supaya bisa 6 ton atau 7 ton per hektar itu harus apa?
Ya, cukup lumayan banyak, Abang. Salah satu yang tren saat ini kekerasan terhadap perempuan.
Yang di NBA Summer League kali ya kemarin ya.
Jadi ya aku sebagai pemain yang lebih tahu misalnya bisa dibilang kayak gitu ya.
Karena musik kita ya bisa nyambung dengan berbagai macam penonton gitu.
Juga Radio Advent Suara Pengharapan.
Kegembiraan masyarakat juga direspons.
Itu pun udah kalah babak 16 besar, 8 besar.
Memang sangat ambisius sekali Tiongkok ini ya kalau kita bicara.
Dengan kakek-kakek gemes itu yang sebetulnya sempat beredar panjang gitu.
Kalau tim sesnya kayaknya positioningnya udah jelas nih.
Untuk menurunkan harga listrik.
Lagi setelah apa relax habis latihan tuh.
Ya, pada akhirnya pun denyut perdagangan di Pasar Pabean turut berpengaruh bagi wilayah sekitarnya.
Febriani Endiarti mengungkapkan hal tersebut juga terjadi pada 20% penyintas COVID-19 di Indonesia.
Ikutin saya, hari ini saya akan mengajak Anda makan dengan menu peranakan. Nah, penasaran kan kayak apa?
Sampai penuh. Iya. Oke. Begini. Setelahnya?
Saya dulu sih orang Cimahi, terus kebetulan sekarang saya tugas di Ciwidey.
Masih tetap relevan bagi Anda dan saya sekarang ini.
Agenda politik pasti akan mendapat perhatian serius.
Bagaimana kalau kita balik menjadi 80% produk lokal dan 20%-nya silakan produk import masuk.
Untuk melakukan rekayasa lalu lintas.
Banyak juga yang gak suka sama lu, ada aja lah orang kan gitu kan.
Selamat sore, Mbak dan Bapak.
Atau evakuasi penumpang ya.
Waktunya yang pas banget buat sarapan.
Tahun ini sekarang kita sudah bisa, bahkan beberapa tahun lalu saya melakukan iktikaf bersama dengan komunitas Muslim Sufi di Perancis.
Ada pembatasan masa jabatan presiden, ada tentang pemilu yang 5 tahun sekali.
Ya kita nggak tahu ya usia harapan hidupnya sampai berapa.
Bu Sri Mulyani kan memberikan legitimasi konstitusional terhadap pencairan dana ini yang dadakan bahwa pemerintah dan DPR itu telah bersepakat.
Kampung di sini itu udah banyak banget.
Padahal dunia balap itu untuk masuk ke dunia balap dan lo bekerja nanti secara profesional di sana tuh bisa banget.
Akhirnya ya gue mikir lah gimana cara. Berat-beratnya gila itu.
Apakah bukankah sulit rasanya menjerat hukuman maksimal seperti yang disebut oleh Panglima sebelumnya agar pelaku dihukum mati?
Kenapa begitu? Memang Perpu itu sebenarnya asasi.
Itu kami serahkan kepada aparat penegak hukum.
Masyarakat Bali cukup mengapresiasi pemerintah pusat melakukan
Yang tetap memegang teguh adatnya dengan tidak mau terpengaruh dengan dunia luar.
Ternyata dari Jakarta Defensive Consulting atau IDDC.
Industri yang menerima bahan baku dari supplier.
Guru Besar Ilmu dan Teknologi Pangan Universitas Gadjah Mada Murdiyati Gardjito meyakinkan
Ia mengatakan hanya 48% orang yang memiliki rasa pemilikan yang besar.
Mendingan cari duit di event ya, karena selain memang passion gue juga.
Satu orang misalnya kalau dia masih gadis.
Betul, itulah yang saya sampaikan bahwa tidak sensitif.
Tahun ajaran baru 2023-2024, tak ada siswa baru yang mendaftar di sekolah naungan pemerintah ini.
Di Bandung hanya pada kisaran 4/8 atau 3/8 di siang hari.
Suap menyuap, Ada indikasi pidana. Ada indikasi pidana ya.
Operasional klub, datang bandar-bandar.
Aku lebih menggunakannya untuk diarahkan ke arah tembok atau enggak ke arah langit-langit.
Jadi aku ngelihat itu di.
Itu sungai disebut dengan Jargas gitu ya.
Jadi tertarik buat dikunjungi juga sih.
Sidang Rafael Alun terkait gratifikasi.
Jadi kalaupun di tahap awal ini nggak serentak nggak apa-apa ya Pak Gup?
Upaya-upaya sejumlah pihak ini untuk melegalisasikan ganja dalam konteks kepentingan medis.
Nah, apakah sosialisasi aturan ini belum kencang di lapangan?
Gara-gara gue main duduknya kan gue nggak ngerti ya.
Hewan peliharaan sudah seperti keluarga sendiri bagi pecinta hewan.
Nah, kalau tidak ada alternatif misalnya laundry kiloan, ya sudah.
Perkembangan Islam di daerah Priangan.
Continual problem that we seem to have is that.
Terus kalau saya beli tahu di Ciwidey ya rasanya beda, meskipun capnya Cibuntu begitu atau Lembang begitu ya.
Dan dikatakan juga angka pengangguran sampai saat ini masih belum kembali sampai ke level sebelum pandemi COVID-19.
Apakah nanti akan ada penetapan status baru terhadap kedua mereka ini?
Berkatnya aku dapat raih.
Which is basically their own little form of sonar.
Berharap yang terbaik hasilnya.
Dinilai sejumlah pihak sebagai bentuk.
Memberikan keputusan secepat mungkin karena kan mereka.
Membawa bendera merah putih berukuran 1 x 2 meter, mereka perlahan meluncur di kedalaman pantai.
Menunjukkan taji di tingkat nasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Wajah bersih, halus, bebas keriput banyak diimpikan kaum wanita.
Kan aku bisa bisa lihat apalah gitu.
Sementara di Jawa Timur, Prabowo Gibran menang.
Serta masih berkaitan dengan kurikulum mata kuliah magang.
Dari empat pelabuhan sekarang di merge jadi satu saja misalnya.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual peneliti BUMN Research Group.
Itu justru gue berhasil kasih formula baru buat teman-teman di clothing di Indonesia.
Kita hitung itu kan ada dasarnya ya.
Kemudian dilanjutkan dengan huruf R.
Tadi sudah dua kali komunikasi kita terputus, Mbak Tita.
Dari legendnya maksudnya Karogun masih ada.
SMP kelas 3 pindah ke Palembang.
Jadi itu yang paling utama karena sifatnya itu kalau misalnya daerahnya atau ekosistemnya nanti rusak atau overfish, ini bukan hanya isu devisa negara, ini adalah isu food security.
Atau justru sebenarnya ada rasa sesuatu yang dipendam oleh seorang yang menjadi korban dari KDRT?
Sehingga mereka memilih untuk tetap menjual dengan harga di bawah HET.
Untuk melihat pertandingan sepak bola di Liga 1.
Kalau kemudian publik itu menolak baru dicabut lagi kebijakannya.
Protein yang dihasilkan akan menjadi antigen.
Dan akan tetap berlangsung di Main Walk UNSW.
Terus lo belum berkeluarga, jadi belum banyak distraction lah, belum banyak drama hidup gitu kan.
Ada pengiriman pertama karena memang ini bukan daerah penghasil.
Karena ya ngomong bicara politik NU di Jawa Timur.
Sehingga kita itu menerima informasi yang itu-itu juga.
Antigen itu yang diukurkan proteinnya si virus.
Kita tahu bahwa Rote ini setiap pemilu selalu ada yang disengketakan. Nah,
Itu drama 100 tahun ini.
Jika mudik melalui jalur pantai selatan Jawa dan Anda menyukai wisata air, Anda wajib mampir di Kecamatan Cijulang, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Sosial media juga belum ini ya. Iya.
Beralih ke tempat selanjutnya, restoran Jepang di Plaza Indonesia, Jakarta Pusat.
Inggris kan dua kali. Tragedi Heysel.
Ini memang lebih banyak didorong oleh akun-akun media yang memberitakan soal putusan MK.
Timnas yang paling pertama tuh.
Nah, yang menarik ini mungkin Mbak Prita juga sempat membaca ya dari survei dari BPS terkait dengan survei biaya hidup Jakarta.
Ada satu aja yang kontak langsung, bukan positif ya.
Katakanlah. Untuk program makan siang gratis tersebut.
Sehingga next time kalau ada kenaikan harga, terutama kenaikan bahan barang impor,
Terkait dengan soal isu governance itu bisa dilakukan dengan lebih baik juga tentu harus menjadi hal yang menjadi prioritas begitu ya.
Seringnya puskeswan ini menangani kucing dan anjing, namun tidak jarang juga mendapat kunjungan dari kelinci, unggas, dan hewan ternak.
Lalu apakah saya perlu mempertanyakan?
Akibat perbuatannya, Suwarnati pun diperiksa Bea.
Kalau tadi Ika lebih mungkin bisa lebih dari 100 M.
Nah, kalau CanSino ini sekali aja.
Tes event Asian Games itu 2000.
Selain tikus putih, di sini juga diternakan mencit.
Kadang pernah ini lagunya Marion Jola Cen terakhir tuh.
Dulu juga ada, tapi apakah sekarang signifikan?
Menurut pengurusnya, tidak sembarang awak media mendapat izin untuk meliput kegiatan sehari-hari di Ponpes karena sejumlah alasan.
Sangat menekankan program testingnya.
Terus penggunaan energi baru terbarukan dalam kegiatan tambang.
Saat kau merasa putus asa.
Kontribusi terhadap energy security.
Kalau diolok-olok ya pasti masa.
Tapi itu bukan sesuatu yang bisa menyebabkan ibaratnya tuh kita nggak punya Perpu Cipta Kerja.
Karena kalau saya mengingat data 20 tahun terakhir,
Tenun ikat adalah salah satu jenis tenun dari Sumba Timur.
Ia membuat sandal secara manual sehingga karyanya tidak mudah dicontoh oleh orang lain.
Karena nggak bisa yang ribet-ribet, karena untuk bumbu-bumbunya di sini juga kan nggak sebanyak di Indonesia gitu.
Poin 83 dikembalikan kepada jaksa penuntut umum untuk dipergunakan dalam perkara atas nama terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Ia harus menyiapkan sekitar 7.000 nanas Palembang untuk diolah menjadi selai.
Ngasih usulan di gornya UGM.
Kan dari atlet Asian Games yang paling muda ada kelas 2 SMP kan?
Alkitab berbicara tentang zaman kita dengan mengatakan,
Seolah-olah this is the new normal gitu.
Kok berpikir tuh positif lah.
Bahkan emir sendiri, emir Qatar itu ke mana-mana itu pasti akan memakai badge.
Kekuatan kita kan selama ini adalah kelemahan.
Termasuk beberapa komoditas lain yang mau naik seperti bawang merah.
Nah, ini kalau memang ternyata baik untuk kita semua, tentu produksi ini akan kita genjot.
Dia menunjukkan kasih setia.
Walaupun tangannya bocel-bocel nih kayak gini atau gimana, tapi udah selesai, kena loncengnya tuh lu pukul gitu langsung kayak, ah, beres satu, what's next gitu.
Ribu. 10.000 real itu sekitar berapa itu?
Langsung cepat tenaga, tendang.
Dan untuk relawan yang tiga itu memutuskan untuk tinggal. Untuk tinggal.
Dan dapat duit dari basket, betul gak?
Nyelang air, ini air tanah ya Bu ya berarti ya.
Kalau yang fokus di hiu paus, kita memang di Teluk Saleh dan di bentang laut Kepala Burung atau Bird's Head Seascape di Papua Barat.
Ada jalan. Penting kalau buat orang Muara Gembong.
Nah, itu satu. Kedua juga harus memenuhi tagline pemerintah nih Pak Dedi.
Ko Loren yang ngetip ke dalam sama Arki N1 kan di bawah kan waktu itu kan terakhir kan.
Uang lembaran harus dalam keadaan utuh dan normal.
Jadi memang pemerintah selalu.
Ajang ini akan menjadi momen untuk atlet-atlet dari seluruh daerah.
Tapi sejauh ini mungkin hanya ada atau sudah disediakan semacam smart card dari Saudi.
Tentang surat edaran Satgas.
Kita telah mendekati saatnya.
Bude butuh tukang poles, ya udah.
Dan iman kepada Yesus.
Mereka tak dapat membawa satu rupiah pun.
Saya ketemu dengan Menlu Belanda.
Untuk menghidupi sanak dan keluarganya.
Going to release stock at a speed that lowers.
Siapa pun yang ingin datang dan merasakan sensasinya membatik.
Ya, ini juga menjaga keamanan.
Tapi setelah tanding dinyatakan menang baru dia lepas ngomongnya.
Komisi 3 juga mau membuka ruang untuk
Seperti yang dialami 10 kota di Pulau Jawa.
Karena kan social media itu butuh yang disebut dengan interactiveness ya.
Tapi tantangan lainnya adalah durasi puasa yang panjang hingga 18 jam seperti di Perancis.
Ada kelompok-kelompok rentan, ibu hamil, ada disabilitas.
Tapi bisa misalnya dengan kolak.
Selain kebersihan kasur, penting juga untuk memperhatikan material kasur.
Apa ya, bisa dibilang lebih jurnalistik, lebih.
Yaitu Yapen, Osbabur, Penasifu.
Kekerasan, itu kita bisa keluar dengan mudah dari situasi itu.
Saya itu selalu mudah gitu, saya kirim tim lihat.
Nah, ini kan beberapa stasiun itu kan tidak ada kantong parkir.
Begitu pesan-pesan yang ingin disampaikan dari Ibu Dewi.
Menjadi proses akhir dari kegiatan di Kampung Sate.
Maksudnya gue bukan yang kayak ngebro banget sama cowok-cowok juga enggak gitu.
Mungkin yang kami kira adalah karena ketika memang saat mau dimulai itu kan memang lebih banyak elitnya yang ngomong gitu loh.
Kalau dari sisi kenyamanan.
Adat Bugis Makassar. Sebenarnya tidak ada tradisi, bukan tradisi.
jokowi efek dalam pilpres dua ribu dua puluh empat memang terlihat sebelum pencoblosan berlangsung
Nah, bersama saya ini Ibu Diah Baserki.
Perusahaan. Nyes. Langsung hilang, langsung nyes. Nyes. Tipikal brem yang dari Solo.
Selama ini kita sudah cukup akrab dengan istilah criminal profiling.
Kalau kita lihat dari tadi malam itu ya.
Pokoknya nggak ada pilihan lain selain Ikram.
Jadi memang tidak hanya soal.
Banyak zaman saya nih, pemain-pemain bagus tuh banyak.
Tapi kan menembak buset deh orang itu kan olahraga yang tadi gue bilang segmen.
Kegiatan ini juga sekaligus mengedukasi pengunjung soal cara memilah dan memanen kopi.
Selanjutnya, balon udara disita dan dibawa ke Mapolsek Jogoroto untuk dijadikan barang bukti.
Dibandingkan dengan hari kerja.
Nah, fungsi regulator dalam hal ini pemerintah adalah pengawasan terhadap produk-produk yang akan masuk dan dijual oleh mereka.
Karena sistem distribusi yang digunakan Pertamina adalah terbuka.
Untuk ruas tol Jakarta Cikampek.
Di dalam kaleng tersebut, dia melihat sejumlah uang penuh terisi.
Pada momen tertentu terdapat kegiatan seni budaya.
Dua hal yang paling tinggi penyebab terjadi kebakaran tadi itu antara listrik dan kompor gas.
Itu di dalam apa dalam pandangan masyarakat itu bermasalah.
Sementara ini penjualan tertinggi mulai dari tanggal 4 sampai dengan tanggal 10 untuk arus mudik.
Pasca tragedi Stadion Kanjuruhan, Presiden Jokowi memutuskan akan membangun stadion sesuai standar FIFA.
Kalau misalnya hanya ada di kolamnya sendiri, itu tidak mungkin bisa penetrasi ke basis pemilih-pemilih baru.
Sejumlah warga membantu mendorong kendaraan roda 4 maupun roda 2 yang mengalami mati mesin.
Paling parah ini ada di wilayah Kecamatan Genuk karena di sana merupakan muara dari Sungai Tenggang dan Sungai Sringin. Jadi pada saat tadi malam.
Transport and less destinations for people to go.
Kan belum masuk tapi belum ada approval diterima atau enggak.
Nggak mungkin. Mimpi aja kayak gitu.
Kemudian mengenai ketersediaan tadi.
Ini udah mulai muncul perkiraan-perkiraan.
Dari kita sebagai dokter rehab itu tidak menyarankan.
Dan inflasi yang sebenarnya silakan tugas pemerintah lakukan itu.
Tapi feedback yang saya dapat dari mereka ya.
Klub harus punya tanggung jawab.
Matic sekali bongkar kunci kontak ini.
Jadi kayak toko kopi atau istilah kalau orang Melayu tuh ngomongnya warung kopi.
Dan dari situasional itu dilakukanlah pemantauan dari CCTV.
Tetapi begitu ada sumbangsih kepada nasionalisme olahraga kita, selalu dianggap mahal.
Tapi pas dicobain ternyata rasanya cocok banget.
Jadi aku ngomongnya belum lah, belum siap.
Made and you realise the benefits that a place like Geelong.
Kita mendengar kabar tentang adanya
Sehingga kalau pemulihan ekonomi jauh lebih lambat, tentunya ini akan bisa mempengaruhi juga daya tarik investasi untuk di pasar keuangan kita.
Ya, dari dalam hati kecilnya Mas Owi.
Gitu, lihat di IG juga kayak spotnya itu menarik gitu.
Gue lebih tertariknya game-game yang ada di PC.
Salam sejahtera kami ucapkan kepada Anda di seluruh Nusantara.
Jadi nyari ketenangan juga di sana juga.
Begitu. Sudut Kota kali ini saya akan mengajak Anda mengikuti kehidupan.
Bagus sih ya, adanya kayak gini jadi anak-anak nggak bosen, apalagi yang sukanya main hiperaktif kayak gitu.
Di tempat tinggal Mbah Samin Surosentiko dahulu di Desa Kediren, Kecamatan Randu Blatung, Blora.
Itu lebih aktif dibandingkan bagian barat.
Tapi nyatanya sekolah-sekolah yang melaksanakan PTM terbatas di level 3 ya itu hanya dua.
Siapa ya, lupa, Badrodin Haiti apa ya.
Dan KKN itu ada nepotismenya.
Jika kita makan, ditambah lagi dengan minumannya yang khas seperti teh tarik ini, Pak ya.
Disalahgunakan dan kemudian menjadi.
Suka dukanya sangat banyak.
Calon Presiden nomor urut 1 Anies Baswedan berziarah ke sejumlah makam kiai di Rembang, Jawa Tengah pada Senin.
Senyawa yang dapat menimbulkan rasa senang dan tenang.
Masih satu minggu nggak libur narik di sana.
Terdiri dari tiga lantai, Museum Indonesia menghadirkan cerita Indonesia di masa lalu pada lantai 1.
Masalahnya nama Sultan tuh udah ada, jadi di 11 tuh udah ada kayak banner yang semua nama keterima. Nah, nama Sultan tuh udah dicantumin di situ gitu.
Ada beberapa langkah yang bisa dilakukan.
Oke, nah ini Ibu Dewi mungkin ya kita berandai-andai COVID-19 ini sudah selesai ya.
Ya, pastinya tadi produksi dalam negeri itu menjadi prioritas utama kita.
Tapi kalau kita ngomongin kesuksesan, semua orang udah tahu lah ya.
Mereka berharap cuaca panas ekstrim ini dapat berlangsung lama agar proses produksi terus berjalan lancar.
Ya, dating apps ini merupakan cara baru bagi para jomblo untuk mencari pasangan atau hanya sekedar cari teman baru untuk sharing.
Harganya berkisar antara 8.000 hingga lebih dari 100.000 rupiah.
Pas udah 5 tahun lah ya di IBL.
Pengen gak sih, maksudnya kangen gak sih momen-momen sahur bareng keluarga?
Gue salah satu pengagum dia gitu.
Menurutnya, proses yang paling lama memakan waktu adalah proses pencarian dan pengecekan ketersediaan buku.
Salah satu sentra pembuatan brem Surakarta yang telah eksis sejak tahun 1970-an.
Soal sisi bagaimana pengelolaan ya.
Nggak sih Kak untuk pemasukan lah segala macam?
Ya, kebijakan seperti itu tidak bisa dihindari ya.
Keren banget sih Om, soalnya dari semua provinsi gitu kayak Palangkaraya yang terpilih itu kayak sebuah keistimewaan Om.
Oh, berarti lu emang gak ada pikiran buat mau ke negeri gitu?
Tidak selamanya kita hidup dengan orang tua terus.
Ini penting psikotes gitu kan. Bagaimana.
Pertandingannya disebut sepak kenci.
Arena politiknya menjadi tidak fair lagi gitu.
Apakah kemudian Anda menilai ini ada signifikansinya nih nanti?
Agak sukar diterima karena berkaitan dengan orientasi.
Pokoknya nggak di Indonesia. Setuju nggak setuju?
Lagi kalau di Indonesia seakan-akan menyerang itu adalah sesuatu yang kurang bagus.
Ironisnya, masalah tersebut justru menjadi sumber pengganggu keseimbangan ekologi dan kegiatan konservasi.
Jalangkote itu selalu isiannya lebih isi sayur bihun.
Diberkahi dengan kekayaan biota laut, keindahan alam, serta memiliki jejak Perang Dunia Kedua.
Tapi kalau dibikin acara khusus mau lah ya. Gue nggak perlu
Baik, semoga Timnas Indonesia bisa memberikan performa terbaiknya ya pada nanti babak kualifikasi Piala Dunia.
Tapi waktu pakai masker dibebaskan, masyarakatnya tetap pakai masker kok. Jadi.
Ia baru tahu nasib anaknya saat malam kejadian.
Bahkan 16 jam sehari cuma butuh hanya untuk menyiram. Gitu. Jadi itu cost time-nya banyak sekali.
Nontonnya aja gue harus masuk hutan gitu kan kayak.
Dari BPOM juga mengeluarkan hasil uji cobanya.
Sehingga mungkin ada musim musim atau waktu waktu tertentu yang supaya kita tidak kecewa datang ke sini.
Kami akan tidak tegas. Kemudian yang kedua, kesetaraan.
Kami harus memastikan agar tebu tidak menumpuk pada lubang pemerasan.
Akhirnya soto pesanan saya pun datang.
Adapun persiapan yang harus dilakukan adalah memenuhi kebutuhan nutrisi tubuh.
Karena menggabungkan teknik penghitungan lunar dan solar.
Kesel kesel dia gak pernah kepanggil.
Harus bisa menerima kekurangan masing-masing.
Berkatnya.
Jangan sampai malah berkurang.
Jadi kalau ada keluarga yang dia bayar sampai 35%, mungkin masih cincai lah.
Ya Widi aja sekarang kalau bisa dibilang kaptennya.
Padahal sebenarnya itu bagus untuk maksudnya kayak CV lu untuk masuk ke kuliah mana. Ya, memang.
Dan kita harus bersedia serta menunggu akan kedatangannya.
Sementara mereka sendiri juga masih mengimpor sejumlah komoditas ataupun bahan dasar ya, Mas.
Jangan sampai situasi ini digunakan oleh Israel.
Bayi-bayi rutin yang melakukan divaksinasi, kita harus bahan baku vaksinnya dan produksi vaksinnya harus ada di Indonesia.
Buat pemilu nanti, hari H pemilu itu saya lagi gak di asal kota saya, itu Ternate.
Ya media juga kita kenalin, ada orang-orang media perempuan kita juga bawa ke sana gitu.
Yang sudah tidak mungkin lagi diperbaiki gitu ya.
Jadi saya cenderung melihat game yang dimenangkan Jepang.
Karena kemudian mereka nanti bisa konsentrasi pada bidang-bidang yang menjadi katakanlah keahlian atau diferensiasi dari masing-masing entitas yang ada ya.
Bakmi, makanan asal Tionghoa yang kini sudah menjadi santapan harian masyarakat Indonesia.
Karena dasarnya dari hati kita berusaha seperti ini dengan ada dasar kewajiban untuk keluarga juga.
Satu pelaton dari Brimob, Batalion Brimob Polda Sulsel.
Apakah ada agenda tertentu yang akan diselenggarakan seperti pernyataan dari Baca Pres?
Jadi mereka juga tidak
Termasuk ada kain segala. Jadi kain ini warna dari etnis India misalnya.
Perlahan mengikis eksistensi dari kereta tenaga kuda ini.
orang orang yang memiliki ptsd memiliki kecemasan bernafas yang tinggi
Terus harganya juga murah.
Seperti saya katakan, tidak cukup kata-kata untuk mengungkapkan, menjelaskan betapa mulianya kota itu.
Penulis laporan ini adalah Profesor Studio Sosiohukum.

Kemudian resep ke-11 adalah N.
Yang pasti mungkin demand-nya meningkat ini.
Nanti kan ada SKB dan sebagainya, bisa dibaca, juga bisa pakai channel-channel apa yang untuk membantu.
Sementara bagian dalam masjid baru selesai diperbarui pada 2000.
Oke chef, langsung aja kita cek dulu bahan-bahannya.
Sehingga dia menjadi bahan yang seperti ini, lembut seperti ini.
Sekarang sudah diperbolehkan, tidak seperti tahun-tahun sebelumnya.
Bisa dihitung bahwa sesungguhnya kemenangan paslon 02 itu tidak mencapai 50% plus 1.
Ternyata menjadi sesuatu yang berbeda dari yang sudah berbeda, dari yang pernah ada itu tidak mudah ya.
Begitu mereka menjadi permanent resident sini, mereka tuh mendapatkan kartu.
Tadi salah satu variabelnya adalah bagaimana pemerintah bisa memberikan dukungan ya Pak.
Kan biaya JKN kan paling besar ini. Bisa ini terus menerus seperti ini. Kita harus Karena masyarakat kalau
Jangan biarkan satu hari lagi berlalu.
Sebenarnya kayak soalnya kita kayak selalu diingetin sama Coach Gibet gitu kayak ya step by step gitu, game by game gitu.
Seperti yang dilakukan oleh para anggota komunitas Happy Boogie Golf Indonesia.
Bagaimana sih aktivitas sehari-hari mereka? Ayo ikuti saya.
Nah, ini endemik di Saudi Arabia.
Terhadap orang yang kedatangan singa begitu.
Terus naik ke 125 cc, ya kan?
Lalu mengapa mereka semua bisa muncul di jagat yang sama?
Serta layanan atau hilang dan punah seperti Metro Mini di Jakarta.
Orang itu membludak massanya di situ itu.
Ada pepatah yang mengatakan.
Cuma di komunitasnya aja supaya.
Kita kan dulunya sayuran, modalin petani, terus ya gagal.
Untuk mendapatkan persetujuan apakah ini.
Yang paling penting sebenarnya adalah bagaimana meningkatkan produksi pangan nasional.
50%. Iya, Ubaya Learning Space ini merupakan learning management system.
Sama dengan di luar negeri. Hanya hospitality yang kita mesti perbaiki.
Buang alas serut kayu yang kotor, kemudian ganti dengan yang baru dan kering.
Salah satunya adalah obesitas.
Apakah itu dilaporkan ke dalam sistem.
Suasana Ramadan ternyata tidak hanya terasa di negara-negara yang mayoritas penduduknya Muslim.
Adalah lebih mengutamakan pengajaran soft skill atau kemampuan abad 21 kepada anak didiknya.
Di mana level 2 itu dia bisa bermain sampai
Dengan show show virtual yang penontonnya cuma abang-abang kamera doang.
Penutupan mendadak menara perumahan komunitas di Melbourne.
Setelah dirampas dengan putusan pengadilan.
Kebijakan untuk melarang supporter.
Di antaranya tiwul, getuk, ketan putih, klepon, dan cenil.
Ia berharap ragam olahan mie khas Batam dapat semakin berkembang.
Dan akhirnya lu bisa melenggang mulus ke final tanpa cacat gitu ya.
Jadi ya kita harus, pas kita punya prioritas untuk dapat ombak, kita harus semoga atlet-atlet kita mendapat ombak yang mereka butuhkan untuk dapat skor yang tinggi.
Nah, belakangan kita mendengar fenomena ini.
Saya juga bertemu dengan dalam riset tersebut banyak bertemu dengan perempuan-perempuan di Indonesia.
Kaldunya juga cukup enak di lidah.
Itu kemungkinan akan mengubah hal.
Mina rela menempuh perjalanan lumayan jauh ke puskeswan ini karena mempertimbangkan biaya yang lebih murah.
Memang budget kali ini siklusnya memang dimanfaatkan oleh penguasa untuk motif politiknya.
Makanan yang sudah dimasak ini nantinya akan dinikmati bersama.
Bertujuan meningkatkan kesadaran publik.
Namun ya begitu, karena titik terbakar yang sangat banyak membuat warga sangat kewalahan.
Kayu jati berusia 81 tahun.
Ada pergerakan emosi netizen.
Jadi tadinya pengen ke Labuan Bajo 4 malam.
Iya, sudah barang tentu penguatan stok pangan nasional ini sangat penting.
Salah satu cara untuk menaikkan harga rumput laut di pasaran adalah dengan mengolahnya menjadi beragam kudapan.
Itu dengan judul Posko Palu.
Ya, semoga saja keberkahan selalu menaungi pasar seluas 1 hektar dengan lebih dari 900 pedagang ini.
Nah, di sini kelihatan PC ratio-nya udah 0,8 ya, yang terburuknya.
Sehingga beresiko menambah total asupan gula menjadi berlebih.
Untuk yang lari itu harus ada spesifikasi sepatunya khusus juga gitu.
Agar kami boleh dapat memiliki sorga dalam kehidupan kami.
Nah, ini orang tua.
Namun Gung Weda menjelaskan pupuk organik berbeda dengan bahan organik.
Cuman kita mesti mengembangkan tracingnya.
Dan gue bilang, wah gila jago banget.
Nah, tidak lama lagi HWPL itu akan menyelenggarakan.
Atau berpengalaman sebagai kepala daerah baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota.
Tahun usia hari ini adalah menjadi ukuran di mana mereka akan sehat secara mental dan secara fisik.
Kalau di Amerika sudah terlokalisir itu bisa saja begitu.
Terjadi paling banyak konversi agama itu kan terjadi karena perkawinan ya.
Menjerat para pelaku.
Oleh karena itu, manusia dan gunung api harus berbagi ruang dan waktu.
Nah, yang ketiga, jangan lupa kacanya dibuka.
Serta sebagian wilayah Jakarta membuat debit air di pintu air Manggarai.
Jadi saya kira check and balance ini penting.
Januari kami sudah mulai minta hentikan impor.
Rendam telur bebek dengan citron selama 5 menit, kemudian gosok perlahan.
Kalau surveillance di provinsi tersebut atau di negara bagian Amerika itu kok nggak ada lagi kasus.
Forum-forum juga buat anak-anak muda.
Mantap, mantap, mantap. Mantap juga nih.
Komunitas ini mereka yang bertanggung jawab.
Enam tahun di Satya Wacana, akhirnya putusin pindah ke SM itu.
Sudah berhubung bersama kami ada Nizar Fadilia. Halo, selamat pagi. Apa kabar Mbak Nizar?
Saya menantikan untuk menuruti perintah ini setiap pekan.
Api dengan cepat membesar dan melumat habis seluruh bagian mobil tersebut.
Kemudian dari teksturnya seperti ini.
Kira-kira kalau seseorang bekerja pada posisi yang sama,
Tapi fakta menunjukkan di beberapa hotel atau di kawasan Nusa Dua.
Setelahnya baru proses pengemasan dengan vakum agar awet.
Universitas tuh ya, aku baru tahu juga sih. Dari situ oke oke gitu atau angkatannya emang bagus atau gimana.
Storage atau ruang pendinginan tak jauh dari pelabuhan.
Nah, setelah itu baru kita boleh.
Ada yang berbeda dengan kampung muslim lain yang ada di Bali, seperti di Kampung Muslim Dusun Sarenjawa di Kecamatan Bebandem, Kabupaten Karangasem.
Ya kalian harus punya chemistry di lapangan.
Gitu ya. Artinya ini menjadi refleksi.
Cara cara yang masing-masing begitu ya Pak Gubernur ya.
Ismail ditahan oleh penyidik Bareskrim Polri per Rabu 7 Desember.
Tapi gak pernah kayak kepikiran buat kayak ya jadi basket banget gitu, jadi anak basket banget, gak pernah sih.
Dan mereka harus menghormati local wisdom yang kami miliki, tradisi yang kami miliki.
Karena mie Bangladesh ini bumbunya terasa.
Cocaine is the death rate, where there's all these stories in
Ini apalagi buat ini pendengar Tebas juga yang nonton vlognya SM pasti akrab lah ya sama suaranya Ko Steven, Ko Lau, terus Ko Avan juga sama lah suaranya medok-medok Surabaya gitu ya.
Cuma kalau yang belum tahu, Dede ini salah satu yang player yang promising juga. Kagak lagi.
Kita tidak tahu seperti yang kemarin Jepang alami begitu bisa kalah melawan Irak.
Kopi jahe dengan harga Rp16.000.
Resep turun-temurun sejak 53 tahun lalu.
Di dalam sebuah kolam atau biasa disebut kungkum selama satu malam.
Mita Handayani, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.
Dan dia memegang para pialang-pialang.
Ngobrol sama orang tua dulu dan.
Muftah Al-Watani atau Museum Nasional Raja Abdul Aziz.
Ajang balap street race Polda Metro Jaya ini diikuti sebanyak 350 peserta.
Di Membuka Nubuatan Alkitab.
Dan memastikan causal relationship-nya apakah memang disebabkan oleh obat.
Namun, ada satu yang unik, bakmi ayam bakar.
Karena pertama dari namanya itu emang antik ya.
Dan saat tadi sebelum lagu,
Dia mulai dari kecil sampai dia bertumbuh.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Saya kebetulan seleranya masih selera yang begini.
Nah, kalau sekarang memang Krui Pro 2022 ini menjadi berbeda.
Katanya masih banyak yang terjebak di belakang. Karena air.
Apakah memang cuek saja begitu agamamu ya agamamu begitu, kita juga menjalankan aktivitas keagamaan kita sendiri atau seperti apa?
Tapi nampaknya tidak ada sosialisasi lagi.
Kemudian kalau kita melihat alasan permohonan ini, dan nampaknya sudah mulai ya.
Anak 17 tahun, tetapi tingkah lakunya kayak anak 17 tahun, kayak anak 5 tahun 8 bulan.
Peran stasiun kereta api Lubuk Pakam yang berada di desa itu.
Berhalangan hadir saat dijadwalkan menerima vaksin di sekolahnya karena sakit.
Oke, jogging centil tadi kayaknya saya tertarik ya untuk melakukan.
Menit lah ya. Nggak nyampe. Ya.
Deg-degan, ini megang pusaka, saya kembalikan dulu.
Sekali main atau bacain buku.
Sesar Baribis melintasi kawasan Subang, Purwakarta, Karawang, Bekasi,
Jadi kan sebenarnya emang kan aku bisa dibilang baru di WTA Tour.
Tapi kalau sekarang kita berusaha buat bikin semuanya itu benar-benar kayak maksimal.
Jadi baik PAN maupun mungkin partai partai yang lain.
Kita doakan yang terbaik dan setelah kru ini sebenarnya ada satu destinasi pantai di Indonesia lagi yang juga akan dijadikan sebagai lokasi di
Secara jumlah sangat mencukupi.
Organik mencari informasi-informasi lainnya.
Udah masuk bulan puasa nih. Semoga orang-orang muslim yang pada puasa diberi kelancaran dan
Nah, ditambang dengan melakukan reklamasi secara progresif itu kan kita mengurangi dong emisinya.
Selebihnya mereka hanya butuh memperbaiki ucapan dan tindakan.
Jadi harus rutin dibersihkan.
Biasanya orang sejam udah habis topiknya, Cen.
Di dalam pos telah disiapkan kursi terapi serta alunan musik syahdu sehingga pengendara merasa rileks dan tidur sejenak.
Pak Menteri waktu Pak Menterinya itu masih Pak Imam.
Disisip-sisipin urusan urusan politik.
Meski sederhana, warung kopi ini tak pernah sepi pembeli.
Kita tadak, dan ini kita ujikan dulu pada mencit sebelum kita berikan pada manusia.
Salam sejahtera kepada saudara pendengar di mana pun Anda berada.
Becoming just lethargic and sort of not wanting.
Tetapi dengan mengubah sistemnya menjadi tertutup.
Di antaranya komunitas pickleball Universitas Indonesia.
Ada gua kecil gitu lah di dalamnya.
Ini dibolehkan, mereka punya retail online dibolehkan.
Jam buka tutup gerbang untuk bagi mereka yang mendaftar untuk wisata.
Nah, sebenarnya yang beratnya tahun-tahun sebelumnya itu.
Jujur aja kalau saya punya atlet nanti digituin juga nggak mau.
Yang harapannya ini nanti bisa digunakan untuk pemerintah Kabupaten Muara Enim khususnya.
Sekitar hanya hitungan jam udah habis karena antriannya seperti ini.
Wacana yang akan diwujudkan menyusul penggantian TNKB warna putih.
Bahkan Rizky nyaris tidak pernah keluar rumah untuk bermain.
Jadi soal keamanannya, saya pikir soal keamanan ya, atau mendamaikan, saya pikir berat ya. Berat.
Nah, pada saat sampai di sini, penduduk di sini sudah menganut ajaran animisme, dinamisme Hindu.
Kalau perusahaan bukan kereta api merencanakan menjadi penyelenggara kereta api.
Nah, memang rawan punah ya.
Jadi pola pikir yang saya sarankan adalah anggap saja ini adalah salah satu bagian dari inflasi yang bisa saja terjadi minimal 3 kali dalam setahun.
Pengukusan berlangsung selama 15 jam nonstop.
Kemudian branding image mereka masing-masing dari capres maupun cawapres.
Nah, pendengar sekalian, kembali di siaran SBS Audio program Bahasa Indonesia.
Untuk 3 hingga 4 butir nastar.
Kemudian apa yang dilakukan oleh aparat di Qatar?
Gue pengen ngeliputnya, gue pengen jadi medianya gitu.
Ganja demi kepentingan medis.
Itu DKI untuk dosis pertama memang mencapai coverage-nya itu 111,26%.
Dan itu enak banget sih, favorit.
Tim ibu kota dan.
Pada bulan puasa ini, Kadang Masak menyediakan paket yang diberi nama Sahur No Riba.
Penghakiman Tuhan telah berlaku dalam negeri.
dari dunia sepak bola tottenham hotspur
Cuma pokoknya fokus aja latihan.
Jadi dicampur 1:1 biar pas.
Untuk mereka yang ingin menjangkau jarak yang relatif jauh.
Rian Fernando di Agung Widiarto, Bogor, Jawa Barat.
Antar umur gitu gimana sih kok sekarang?
Gerakan yang dapat dipelajari yaitu menangkis.
Lo aja bisa menikmati jokes gue sama Gofar yang notabene gue jauh di atas lo umur.
Terima kasih sekali Mbak Bivitri dan juga Mbak Mira, sehat selalu.
Dan selanjutnya pesawat akan berbelok.
Proses dan praktik perampasan tanah.
Jadi sebelum dia mengantar hadiah, kebanyakan itu memang berbentuk kain.
Yang berdasarkan penelitian kawan dari data MMI.
Sejujurnya kalau misalkan mau menentukan.
Ya kalau menurutku sih.
Terus kita juga harus berhati-hati nih kalau lagi naik remuk ini di jalan. Karena ruangannya terbuka, lebar, dan ini di jalan raya.
Jadi nggak ada yang namanya jalan pintas.
Kalau udah pedagang kayak gue udah 11-11 udah Shopee tuh udah tuh.
Saya cuma merubah mindset ya Prastawa.
Dan harus dievakuasi oleh Palang Merah Indonesia dalam kejadian ini.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Atau memiliki rasio 1:4 antara guru dengan murid.
Jalan menanjak tidak menyurutkan kehadiran pengunjung yang mayoritas adalah anak muda.
Halus di mana sel-sel hewan itu ditumbuhkan. Salah satu penulis laporan tersebut.
Begitu, lalu kemudian datang di depan kantor MUI dan berjalan masuk ke dalam kantor MUI.
Setelah dingin, kita kelupas dan ada tahapan kedua.
Bukan sembarang bantal. Bantal-bantal ini bertuliskan kata-kata yang bisa Anda berikan kepada seseorang yang Anda nanti-nanti.
Untuk ikan beong berukuran kecil dibiarkan utuh, hanya dibuang patilnya.
Kemudian starter untuk Indonesia melawan Iran nanti malam sekitar 3-4-3 gitu ya, dengan Ernando tetap berada di kiper gitu.
Di Jambu juga ada kan ya.
Kepada terutama negara-negara.
Tidaknya harus memenuhi empat aspek ya.
What we did notice in doing that study is the people.
atau pun tantangan teman teman atlet peselancar indonesia untuk berlagak di kruid pro dua ribu dua puluh dua ini
ada gak sih pak caleg yang sudah berhasil menang
Terutama pemilih muda ya, soal keberadaan Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Keduanya langsung menggelar pertemuan tertutup bersama sejumlah elit Partai Demokrat, Nasdem hingga PKS.
Dengan nama kaum Ibrani atau Bani Israel.
Kami berharap ini juga bagian daripada pencermatan.
Juga mau nggak mau kita pasti terjun di 5 on 5.
Untuk warga negara kita persiapan evakuasi.
Nah, pas lagi ibaratnya ya dapat.
Artinya ada patahan di kerak bumi paling atas yang dangkal itu.
Pasukan pengibar bendera harus memiliki fisik dan mental kuat.
Apakah memang ini ada perubahan atau tidak.
Ada yang manis, asin, goreng, kukus.
Di sini saya punya roti.
Di dalam pergumulan kami, di dalam segala kebutuhan kami.
Ya, kami melihat sebetulnya ini ada masalah soal kekurangtahuan pengetahuan aja sih, Mbak.
Di surga. Apa yang diperangi?
Lembut dan juga berserat. Karena masih menggunakan cara manual, para pedagang roti membanting-banting.
Yang lebih ditekankan adalah adonannya yang lebih lembut.
Perundungan itu pun berkehendak dan punya kesadaran untuk melakukan ritual atau seremoni ketika ingin memasuki kelompok tertentu.
Untuk mencegah kerontokan rambut yang dialaminya, Adinda, ibu dua orang anak ini rutin menggunakan beberapa produk hair serum.
Memudahkan sekali sebenarnya untuk dilakukan pencurian.
Kegiatan bukber bisa dilakukan sambil menjaga jarak.
Akhirnya kan semua curiga, siapa nih? Ketemu.
Di Asian Games aja kita atlet kita ditampil di 21 nomor kalau nggak salah ya.
Saat ini Masjid Mungsolkanas telah mengalami perubahan yang signifikan.
Kalau Kariko itu BBM juga atau CLS sih?
Karena Gang 1 dan Gang 2 Kampung Sosrowijayan Wetan tepat berseberangan dengan Stasiun Tugu Yogyakarta.
Sementara paslon yang lain kita nggak tahu karena kita nggak pernah nge-search kan gitu.
Tingkat kekeringan air pada daging ikan juga menjadi faktor penentu daya tahan produk ikan asap.
Kalau PSBB sendiri kan sulit juga gitu jadinya gitu ya.
Nah, oleh karena itu agar tepat sasaran.
Masih percaya kepada Kristaps Porzingis.
Nah, sudah merah baru kita taruh makanannya di atas.
Baik, untuk freelancer yang notabene tidak mendapatkan penghasilan secara berkala setiap bulannya.
Latihan kekuatan otot juga diperlukan.
Roti terjual dalam waktu sekitar 1 jam.
Di tengah masa kampanye pemilu, pemerintah terus menyalurkan bantuan sosial.
Langkah ini dibutuhkan untuk membangun arsitektur kesehatan Indonesia yang tangguh, mandiri, dan inklusif.
Akhirnya bokap, oh papa tahu kok ada rumah saudara di situ juga.
Saya berikan kesempatan dulu untuk Pak Ketut.
Sehingga kalau ini terjadi, integrasi data, integrasi lapangannya, jadi pasokan saya yakin akan semakin baik.
Kementerian Kesehatan telah menggeser pedoman 4 Sehat 5 Sempurna ke pedoman Gizi Seimbang atau PGS.
Yang paling penting juga adalah pemanfaatan yang berkelanjutan.
Yang ada hanya upah minimum saja yang di demo terus. Gitu.
kepupuk juga kepupuk dengan daging saffron sangat terasa
Nah itu emang ko Didi emang main basket juga atau gimana sih sebenarnya?
Setiap hari selama 1,5 tahun, dia pernah menjalani diet ekstrim.
Maksudnya bisa meyakinkan pemain yang udah nggak main lagi di IBL tuh agak cukup susah sih kayaknya itu ya.
Ia berhasil menyabet gelar Rookie of the Year dalam National Basketball League alias NBL 2017.
Kalau itu sudah Pak, diperiksakan semua ke dokter, ke rumah sakit dan rutin.
Ya, jadi sangat banyak sekali jenis-jenis itu.
Pangsa pasarnya pun kini menembus luar negeri.
Bahkan film ini juga sudah proses produksinya dimulai dari 2017.
Selama ini udah 7 bulan kami 7 bulan kami menanti.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Ini kalau dilihat berapa kali lipat saya ya.
Jadi karena dia ekstraktif, kemudian berbasis skala luas.
Yang mendorong adanya pertemuan darurat ini.
Namun yang menjadi ciri khas terletak pada suwiran ikan tuna yang membuatnya kaya rasa.
Itu udah termasuk rendah. Kalau di tahun 2023.
Masuk atau berkeliling di area dalam Taman Mini. Selain menggunakan skuter listrik sewaan seperti
Saya ingin menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada tim pengendali inflasi.
Yang telah meninggal dunia sejak masa kecil.
Hidup di Salatiga, pengen usaha.
Jogja itu kota spesial di hati banyak orang.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.
Akhirnya jadi tempat sampah.
Jadi lu nabung 2000 tuh dapet tuh.
Kenapa Ganjar Mahfud punya program?
Karena ingat, pinjaman itu tetap harus dibayar, merupakan kewajiban, bahkan ada bunganya.
Rakyat sedang susah, sedang sulit, sedang banyak yang tidak bisa makan.
Bila Anda mempunyai pertanyaan untuk masalah komunikasi keluarga,
Kemudian yang kedua adalah tingkat kepercayaan masyarakat kepada.
Penggunaan, penguasaan, peruntukan tanah.
Linguistically diverse populations.
Ini gimana nih suasana Ramadan?
Bima Perkasa, Transpik, Bumi Borneo, dan Bali United. Betul. Dan kita juga udah sempat posting di.
Hasilnya parah banget gitu kan.
Dan kita tahu ada UVA dan UVB gitu.
Nah, selanjutnya arus balik.
Ya dulu itu kan, ya gue sebenarnya jauh sebelum itu juga udah suka foto-foto, tapi fotonya tuh lebih kayak foto candid.
Politiknya kalau posisi Indonesia sih tidak goyah sama sekali.
Bahkan cahaya pun itu tidak bisa.
Karena dari indeks tersebut ya kita ada parameter, ada namanya spektrofotometri.
Kalau dibandingkan dengan hari-hari biasa, pendapatannya juga masih banyakan di bulan Ramadan.
Yang berusia 1 tahun 5 bulan tersebut.
Itu dapat Anda temukan dalam Mazmur 119 ayat 100.
Mestinya VTM-nya dibuka di depan orang yang akan dites.
Kalau Gaza ini dampak pertama pasti lari ke Mesir.
Tapi dia memang Sultan dari dulu ini terbesarnya Sultan pengen masuk PON sih.
Ini proses penghitungan suara belum selesai.
Jadi mempertimbangkan berbagai pertimbangan angka-angka.
Bukan sembarangan warung, namun warung yang bisa berjalan.
Di Australia dari orang Indonesia.
Cak Imin datang menjelaskan detail.
Sehingga dinyatakan aman digunakan sepanjang sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Sehari-hari? Apakah terjadi panic buying? Tadi Anda juga sudah melihatkan, Anda juga pesan kebutuhan sehari-harinya lewat aplikasi, dan bagaimana? Apakah semuanya supply juga bisa di
Yang kami lakukan antisipasinya itu tadi.
Karena dalam hidup rumah tangga pun pasti ada ups, ada downs-nya juga gitu.
jadi pada tahun dua ribu dua puluh tiga empat puluh delapan orang mengatakan
Nah, yang pertama adalah bagaimanapun kita akan memilih presiden.
Karena akan ada arus balik selanjutnya.
Masih gitu-gitu aja tuh kayaknya lapangan tuh.
Aman dan aspek kegempaannya di bawah standar itu. Gitu.
Bisa dicegah usai libur Lebaran 1442 Hijriah. Siva Maulida, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.
Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Subakti sudah.
Baik, ya cukup sama bapak ibu.
Sayangnya, hampir sebagian besar masyarakat tidak menyadari bahkan tak peduli akan hal itu.
Dan potensi curah hujan yang bisa diketahui lebih awal.
Jadi robot itu bisa akan lebih mengendalikan investasi kita sesuai dengan kemampuannya.
Wow, ternyata kalau saya ambil, saya mepetin 4,9 juta rupiah.
Tapi ya itu wisatawan itu kan banyak yang nggak tahu.
Yang memegang hak veto.
Nah, kelapa shake itu bagaimana zat gizi dari kelapanya, apakah masih ada?
Yang menetapkan sesat, menyimpang itu siapa?
Jadi dia dapatnya lebih banyak secara value duitnya.
Tapi kita meyakini dalam beberapa bulan ke depan.
Itu dari itu kan logikanya kan mudah ya.
Kemarin-kemarin kan sempat semutan, kram.
Nih lu di Bandung berarti di mes lah terutama ya.
Dan membutuhkan penyegaran setiap pekan.
Dunia masih akan menghadapi lima krisis tersebut.
Sehingga nanti menunggu air ini sampai bisa ke laut melalui beberapa anak sungai.
Belum bisa offline.
Dan toge yang sudah direbus. Untuk memperkaya cita rasa, konsumen dapat menambahkan sambal atau cabai.
Bicara di perusahaan masing-masing.
Yang satu mungkin bebannya masalah anak, pendidikan.
Dan pembicaraan mengenai two state solution ini sebenarnya sudah cukup lama tidak kedengeran lagi.
Sebenarnya statement yang ketiga ini.
Hampir semua ketika mereka memeriksa itu Sirekap yang dipakai dasarnya.
Saat ini progres pembangunan lintasan sudah 20% dan ditargetkan akan dapat selesai pada akhir Juli.
Kalau kita jadi tuan rumah kan.
Bukan berarti kami menolak datanya teknologi dan loncatan-loncatan ilmu teknologi.
Dengan alasan satu, kalau dia kembali ke Mataram takut dibunuh oleh Sultan Agung karena kalah.
Yang sudah setahun menerapkan diet tanpa nasi.
Maka next time kalau ada obligasi baru yang keluar,
Jadi cuma fokusnya mainnya di Tarkam, nggak di Liga Pro.
Kemudian fasilitas yang disediakan jalan kaki ini kan juga sudah cukup dalam tanda petik mewah ya.
Emang lulusan-lulusan SD sebelum-sebelum.
Mungkin khususnya buat pendengar yang kurang beruntung.
Tapi dulu dia bisa apa, sekarang dia bisa apa.
Ini nggak tahu ya besok nih definisinya gimmick apa bukan.
Gue SMP di dekat rumah sih, nggak tahu deh kalian.
Jadi kayak banyak main sama mereka ya. Bener. Masih main.
Tetapi mungkin tanggalnya aja yang berbeda.
Nah, oleh karena itu proses filter tadi yang Mbak Nana sampaikan.
Dan separuhnya dicicip terlebih dahulu oleh abdi dalam kepala.
Kita akan lihat lagi sebelah sana ini satu motor, dua, tiga, empat.
Jadi mobilisasi dan kerumunan ini nanti yang akan diatur.
Dan baris pertama mencapai 100 orang.
Dan itu semalam juga menjadi satu trending topic dan beberapa netizen memang menyatakan kekecewaannya gitu.
Jocelyn adalah seniman asal Melbourne.
Utusan Gus Muhaimin Iskandar.
Ya, ini relaksasi ini kan sifatnya sementara.
Pasti suatu saat ketika dia tidak memiliki iktp.
Aja ya cara bermainnya dia segala macem ya, kita kita ini yang cocok.
Bagi Israel dan bagi beberapa negara Barat.
Hanya 3 slice tipis, lalu ada sedikit sayur.
Dengan tepat dan antisipasinya juga kita tunggu, Pak.
Bahkan lebih tinggi daripada tahun 2015 ketika memang ada kecelakaan.
No religious significance at all. Decision.
Ya masalahnya koalisi dari Prabowo masih belum mau angket di
Yang tujuannya untuk melebihkan the importance perdamaian di dunia.
Kenaikan BBM itu biasanya akan mendorong.
Jadi perut kenyang, hati senang, dan kesehatan tetap terjaga di hari raya.
Jadi Bang ya, air wiper dan berbagai macam di sini kita cek. Kalau misalkan udah selesai, kita lanjut.
Makanan yang digoreng berulang dan santan kental.
Tes. Terima kasih Ibu Kepala Badan.
Gempa tersebut sejauh ini telah menewaskan ribuan orang di Suriah yang masih hancur akibat peperangan selama satu dekade ini.
Bukan kritikan, niat baik untuk memperbaiki.
Jadi katakanlah seseorang mau membeli rumah harganya 1 miliar rupiah.
Nah, ini tentu saja akan mempengaruhi sektor-sektor turunannya, termasuk di antaranya adalah kondisi bisnis UMKM.
Olahraganya futsal sama bola tendang, lah iya lapangan besar. Kadang-kadang aja gitu ya kan, seminggu sekali lah.
Atau ya semacam jangan gimmick aja yang kamu lihat gitu.
Dan menjadikannya suatu upaya yang memuaskan dan bermanfaat.
Tadi yang kita sudah sampaikan bahwa.
Pertandingan Timnas Indonesia melawan Uzbekistan dalam laga semifinal Piala AFC U23 disambut antusias masyarakat nih. Makasih. Makasih Mas Rangga. Makasih banget, Mas. Sejumlah titik lokasi nonton bareng dipenuhi warga yang ingin menyaksikan. Kira masih tadi Fox ya udah.
Yang pertama adalah cabut alat-alat yang terhubung dengan kelistrikan.
Sore ini saya berjualan di sekitar Kampung Cibadak, Bogor, Jawa Barat.
Di nikel kita udah semua nikel ya.
Setelah menempuh perjalanan sekitar 1 jam dari dermaga Cilincing,
Kemudian juga kami mobil storing juga kami siapkan 7 set perlengkapan di mobil storing.
Kalau balapan di luar negeri ya gue duduk aja sendiri gitu.
Namun ternyata proses ini tidak semudah yang dilihat.
Jadi pengaturan fleet ya, kendaraan di tambang itu udah lebih efisien.
Gagal dalam pemilu lalu, kali ini Obi maju dari Partai Gerindra.
Itu untuk menunjukkan kalau nanti saya ngomong.
Jadi komunikasi saya dengan mereka itu sudah tidak bersifat.
Sosok ini yang selalu berada di mana pun juga setiap ada kegiatan dari komunitas Indonesia.
Stephanie Bashir adalah CEO dari Nexa Advisory, sebuah firma penasihat energi bersih.
Gue kan aduh ntar cowok semua, gue sama siapa?
Randy Putrama, Wahyu Ramadan, Jakarta.
Bad habit sih biasanya aku di kamar tuh nggak pernah buka jendela kan.
Belajar wayang, apalagi bagi perempuan,
Jadi engkau perlu mempertimbangkan.
Empat di antaranya merupakan gunung api yang berada di Indonesia.
Uzbekistan menambah keunggulan di menit ke-86 lewat gol bunuh diri Pratama Arhan.
Yang dimiliki oleh Universitas Surabaya.

Seorang warga Doli yang ekonominya turut terkena dampak akibat penutupan Doli.
Jadi intinya memang upaya untuk pemanasan warming up ini sangat penting sekali.
Sebenarnya publik tidak perlu bingung.
Saya sih nggak kurang mengikuti, Sen.
Dan dampak yang dihadapi adalah sebenarnya masyarakat-masyarakat yang tinggal di sekitar.
Ini akan menyebabkan timbulnya resiko berbahaya lainnya.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Sementara yang ketiga, minyak dengan dominan asam minyak tak jenuh ganda.
Fresh sekali, ini masih panas kalau mau.
They train every morning from 5 till 7.
Ini patut kita apresiasi.
Bagi wanita berusia 28 tahun ini,
Source of energy tidak hanya batu bara.
Dia ada sekitar 150 di sana.

Untuk saya yang tidak pernah memanen tebu sebelumnya.
Juga Radio Advent Suara Pengharapan.
Mungkin gue nambahin satu, Dem Diagne sih. Itu juga jadi bisa jadi kayak salah satu, kayak dia udah garansi masuk gitu.
Tapi dengan semua yang sudah Owi rasakan di dunia bulu tangkis ya.
Ini kalau boleh tahu kontrak.
Itu pertama kali istilahnya kalau di Jawa itu kulonuwun.
Kami sudah membahas, walaupun tidak banyak ayat-ayat yang kami bacakan, tapi kami percaya Tuhan.
Puas berburu camilan aneka rasa, kini saatnya kita belanja oleh-oleh.
Dan udah terlihat gitu. Kalau yang berprestasi, pemerintah ngasih apresiasinya apa.
Memang digunakan untuk transportasi publik.
Mengalami parosmia, pantosmia, atau keduanya.
Nanti kalau misalnya sejalan dengan panennya selesai, harga gabah naik.
Gitu. Tapi ya melihat dari.
Karena di laut di sini kan tergantung pasang surut ya maksudnya.
Itu aku pemain double tapi nggak punya partner.
Lalu serat dicuci dan dijemur hingga kering.
Contoh NTB, terus Sulsel ya, Sulawesi Selatan, ini masih mempunyai produksi.
Pengen bisa tapi nggak bisa.
Jadi memiliki motor dengan security tingkat maksimal.
Kalau kepemilikannya tetap punya Rusia gitu. Nah, tapi
sambil menunggu kami menunggu
Melanjutkan mempertajam visi misi.
Dan proses itu tidak bisa mudah keluar begitu saja dari sana.
Soalnya dulu pernah lawanan ya lu ya katanya ya?
Jadi kalau dibilang kapan sejarah dimulainya, secara spesifikasinya, tahunnya, itu tuh nggak kedetek.
Ya ibarat pengen nyoba lah hidup di luar basket gimana gitu.
Bukankah negara ini dibangun untuk kesejahteraan rakyat kan?
Bila mana ada yang melanggar, maka dapat dikenakan sanksi pidana paling lama 1 bulan kurungan.
Hari ini buat berapa banyak ini, Bu?
Ada 4 peringkat ketiga terbaik.
Nah, yang jelas kalau partai partai politik yang ada saat ini.
Meski sudah disediakan tempat sampah di beberapa titik,
Silakan direspon jawaban tadi dengan waktu 1 menit, silakan.
Dua-duanya tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Nah, habis itu sekarang anak-anak ya udah melipir ke daerah-daerah lain lah, udah ada yang ke Bali, ada yang si Wisnu balik Lombok.
Kalau pas mau jualan baru.
Pakaian ya, dan mungkin udara segar.
Kejurnas tuh saya ikut om tanding ya.
Pakai kata-kata kasar lah, karena gue nggak percaya waktu itu.
Karena dengan vaksinasi akan memberikan perlindungan tambahan kepada kita di situasi yang sulit seperti ini.
Penasaran karena ada pempek pizzanya, terus ada pempek yang melingkar itu gitu kan, kayaknya unik.
Rumah makan Padang ini tawarkan beragam lauk yang rasanya nggak kaleng-kaleng.
Terima kasih atas diberikan kemudahan oleh Bapak Kapolri dengan menggunakan lintasan yang baru ini.
Yang itu merupakan jawaban atau solusi.
Masyarakat berharap pemerintah bisa kembali mempertimbangkan kebijakan ini.
Kita dari sayur juga bisa dapat karbohidrat ya.
Tapi kalau kita lihat dari apa yang terlihat di layar kaca tadi, ekspresi seorang Lesti Kejora yang terlihat tidak terlihat, mungkin bagi saya orang awam tidak terlihat akan adanya trauma dan lain sebagainya.
Menyiksa diri dengan membatasi banyak asupan hanya membuat diet gagal dan berujung penyakit.
Bu, kalau keasikan di sini kita bisa langsung merasakan bakpia dari oven ya, Bu?
Kami ingin mengetuk hati, bahasanya begitu, Mbak Megi.
Kemudian ada momen kunjungan ke keluarga antar keluarga.
Sesuatu masih bisa terjadi dan kita melihat berbagai deviasi hasil lembaga-lembaga survei ini dengan.
Serta infrastruktur di daerah yang belum memadai.
Kalau mau ngopi-ngopi di rumah boleh lah gitu kan.
Nah, kira-kira ada tempat sarapan apa aja ya di kawasan Taman Cibeunying ini?
Tapi ada loh orang-orang yang seperti itu.
Negara anggota ASEAN akan saling membantu negara yang lain yang sedang melakukan investigasi.
Menurut kakak, siapa sih kak yang istilahnya masih pantas kayaknya ini main di IBL?
Gue ngeliat nih beberapa trade nih cukup menggemparkan nih.
Ataupun juga bisa menggunakan ojek online untuk lebih memudahkan.
Surabaya waspada banjir rob.
Gua harap timnas bisa kembali mempertahankan.
Koalisi Pejalan Kaki di rencana induk fasilitas pejalan kaki ini merekomendasikan jalur-jalur prioritas yang akan dibangun yang kami sampaikan itu adalah satu adalah yang berdekatan dengan sekolah. Ya.
Sebenarnya kalau beban untuk semifinal sendiri sih enggak.
Pras turut andil dalam membawa Aspac Jakarta.
Nah, ini akan terus kita selusuri.
Bergabung bersama kami ada Kamila Andini, sutradara film Yuni.
Yang dijual dengan harga yang relatif terjangkau.
Pikirannya tertuju pada keluarga.
Jalan non tol juga banyak pilihan untuk beristirahat.
Kebenarannya tetap untuk selama-lamanya.
Running target doang yang rusak ya. Berarti kalau
Irfan juga menganggap masa kecilnya memberikan pengaruh yang sangat besar bagi dirinya.
Seberapa besar dampak dari kenaikan dolar terhadap rupiah sendiri?
Kan begini, kalau elit kita itu berjiwa negarawan gitu.
Jadi kita bagi karakterisasi ke seluruh kabupaten.
Tak mudah untuk bisa diterima oleh warga Baduy.
Ya kita tunggu saja langkah PAN untuk melakukannya gitu.
Ada kapal di Padaido.
Tapi tahu nggak sih kalau menyantap takjil ternyata bukan kebiasaan atau tradisi dari Indonesia.
Rumahan yang telah eksis sejak tahun 1995 ini mampu menjual sekitar 1.500 potong roti anget.
Selain masalah kebersihan, adanya pedagang kaki lima atau PKL yang memadati sekitar kawasan Taman Eco Park Tebet ini juga menjadi perhatian warga.
Menuju Semarang sampai Demak dan juga Semarang ke Pacitan. Gimana kalau Demas? Nah, kita agak beda.

Oke, jadi nikel itu positif ya masih.
Seperti sirup atau susu kental manis yang diganti dengan sari kurma.
Imbauan dari Satgas COVID-19 untuk para pelaku perjalanan.
Dalam kondisi mabok ngambil motor temennya.
Akhirnya gue DM, gue coba DM dia lah.
Imsaknya jam 4.52 sampai berbukanya di jam 8 lewat 10.
Nah, itu artinya batu bara masih menarik.
Ya, jangan sampai terguncang terlalu kencang.
Cak Imin sempat ngasih solusi ya, memang harus ada penekanan harga dan lain-lain gitu ya.
Kita nggak tahu ya siapa di belakang itu.
Juga cukup bervariasi begitu ya.
Atau ada input nggak sih dari mereka yang non-Indonesians, you reckon?
Jadi keempat orang itu tadi cuma jadi model YouTube-nya doang. Tapi photoshootnya belum kita rilis. Nanti kita kasih teaser yang panjang.
Tapi kalau misalnya, tadi kan Dila bilang peringkat ganda putrinya 26.
Tapi harus dengan menggunakan peraturan perundang-undangan lainnya.
Ya bonusnya itu ya buat tur lagi.
Itu cerita saya, pengalaman pribadi. Kemudian.
Kalau dibilang masih balap apa enggak sih, gue tuh udah decide untuk retire dari balapan yang serius-serius gitu.
Walaupun tidak terlalu lama proses harga sebesar itu.
Mas Iman, ini kasus Cak Imin.
Nah, dengan kondisi kedua hal tersebut, mobilitas yang tinggi, yang protokol kesehatan yang kendor, termasuk juga orang tua.
Karena kebutuhan tim dan kualitas pemain yang menurut Coach Sintayong.
Yang berlangsung hingga usia 14 sampai 15 tahun untuk perempuan serta 17 sampai 18 tahun untuk laki-laki.
Mahasiswa yang saat ini berada di Seoul National University.
Artinya sumbernya mungkin belum datang, tetapi kewajiban-kewajibannya sudah.
Ketika panen, jangan digenggam terlalu kencang.
Dan saya sepakat dengan apa yang disampaikan oleh Menteri Perindustrian.
Dia mau ke Impact di Amerika.
Rasanya kurang begitu nyaman.
Kopi yang tersedia yaitu kopi hitam, kopi susu, dan
Dan kekerasan pada perempuan tidak boleh disepelekan.
Akhirnya kan pengobat itu kan juara dunia.
Jadi banyak sekali usulannya, Mas.
Atau dalam bahasa Indonesia adalah integritas.
Di dalam nama Yesus yang Maha Mulia dan Maha Kuasa.
Oh, pakai kuku, tipsnya gitu.
Bisa jadi dari sumber bahan bakunya.
Itu artinya kita sudah sampai di Jalan Surya Kencana.
Jadi berarti kita kan mengurangi signifikan ya, 40.
Ya, pada dasarnya kedua perayaan tersebut menggunakan penghitungan kalender yang sama, Mbak.
Dan saya yakin pasti tidak terjadi di Malioboro.
Yang disesuaikan oleh jenis musiknya.
Setidaknya 87 orang mahasiswa dari berbagai fakultas di Universitas Jambi.
Tadi Anda menyebut ini hanya berlaku dengan e-commerce ataupun platform yang melakukan perdagangan cross border seperti itu.
Ya memang pada akhirnya konkret gitu kan.
Jadi keraguan itu mulai memudar dan sekarang semangat lagi untuk petani.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Untuk pakai apa saja, yang terutama ini ada untuk harnessnya sendiri.
Yang penting air itu harus higienis ya, harus matang dulu baru kita bisa gunakan.
Gula juga penting untuk menjaga fungsi atau integritas sel syaraf.
Masak. Nah, udah gitu bikin ini akun Instagram.
Dengan saya Pendeta Muda Robert Gultom.
Yoi. Kita kan dua kali beruntun cewek nih.
Polisi Federal Australia mengatakan bahwa mereka sadar akan risiko yang ditimbulkan oleh fentanyl terhadap masyarakat.
Kepala Polda Jambi, Irjen Rusdi Hartono dan rombongan bertahan di tengah hutan.
Memberikan teguran kepada warga yang membuang sampah sembarangan itu.
Saya nggak menduga kalau saya bisa lolos di SNM apa di FK UNAIR lewat jalur SNMPTN.
Sama ini nih yang saya suka, kerupuk merah. Kita coba ya.
Sehari bersama sedulur Sikep banyak sekali yang saya belajar sama sedulur-sedulur Sikep.
Masjid Mungsolkanas memiliki beberapa peninggalan yang masih ada hingga saat ini.
Saat ini ada program DPLK yang memang Anda bisa ikuti secara mandiri.
Asosiasi guru musik di negara bagian atau teritori Anda.
Ini baru pertama kali nyoba apa gimana, Ibu?
Siswa kelas 11 yang bercita cita menjadi seorang konten kreator ini.
Membatasi konsumsi gula dapat dilakukan dengan beragam cara.
Mengenai kelayakan hidup dan memberikan wawasan.
Class. But often in schools, they also run individual.
Yang paling penting adalah istiqomah.
Alternatif lain, pengendara bisa keluar melalui gerbang tol di kilometer 233 menuju kota Cirebon.
Sayangnya, hal ini justru sering terlewatkan dalam perawatan wajah.
Kan kemarin sempat dipanggil juga ya.
And that type tends to be associated with a greater
Salah satunya kawasan Mampang Prapatan, Tebet, Pancoran, ya.
Oh, sangat penting sekali dengan kita, dengan anak tumbuh tinggi, berarti memaksimalkan kondisi gizi-gizi yang telah kita berikan kepada anak.
Dari dulu kayak nggak pernah bosen gitu. Oh iya, karena.
Mafia yang sudah dua dasawarsa ini berkuasa.
Apakah itu kerinduan Anda sekarang ini?
Jadi tidak ada perubahan yang mendasar saya lihat.
Serta kalah pamornya golongan Syahrir dibanding Bung Karno.
Untuk kategori motor dan sepeda listrik.
Sebenarnya impor dan beli baru.
Atau bisa membeli 3 kilo dengan harga yang sama.
305 varian yang kita sebagai varian of concern ataupun varian yang diwaspadai oleh WHO, itu angkanya sebanyak
Tujuan biasanya untuk berlibur itu Jawa Barat.
Misalnya anak saya mau datang mengunjungi dari Jakarta ke Denmark.
Delivery guy-nya itu nggak boleh ketemu. Jadi orangnya taruh di.
Itu garis besarnya misalnya alat.
Kasatgas Bandara Soekarno-Hatta.
Sehingga dengan cara seperti itu, ketika kita
Semisal pakan tersebut merupakan pakan impor yang sudah mereka beli pribadi.
Bahan baku utama tadi yang saya sebutkan.
Bu Mas Nyarwi juga menjelaskan ada multiplier effect yang akan mungkin terjadi setelah kasus ini terkuak.
Ya, dia itu ada skemanya berdasarkan jenis robotnya, level berapa.
Sepintas memang tampak seperti pasar pada umumnya.
Proses ini sebenarnya sudah berjalan.
Tapi ini adalah hewan laut.
Dari uang rakyat lewat APBD DKI Jakarta.
Jangan mengira-ngira sendiri.
Belum, gue pikir itu bisa beli online sebenarnya.
Dan kita lihat dari sambutan penonton juga.
Tentu ada dokumen lain yang bisa digunakan.
Juga di bidang politik kita melihat.
Karena memang ini adalah sebuah quote.
Baru kemudian Anda isi lagi dengan berbelanja.
Apalagi bisa makan banyak di Salatiga kan enak makan makan.
Belum rumah kan mau dia sama Pak Bas dibilang mau di.
Seperti hotel reptil ini misalnya.
Penanaman chip sejauh ini memang masih menjadi
Ada masalah cabai rawit, selalu ini setiap tahun problem barang-barang ini.
Kita tidak mempunyai sumber daya untuk melakukan hal ini.
Jadi mendukung gambar, mendukung film.
Jadi bisa untuk menangani empat yang penyakit ini.
Yang ditularkan dari camel atau dari unta akibat kontak kita dan unta atau mungkin minum memakan produk dari unta yang terinfeksi.
Oke, desainnya ini bisa sesuai permintaan juga?
Kita harus segera sadar kapan saatnya udah mulai meninggalkan venue ketika udah mulai overcrowded.
Itu sebenarnya ada beberapa tanggapan.
Terutama kalau Prabowo sama Gibran gitu ya.
Perkembangan dunia semakin canggih.
Dan mereka sudah tercatat sehingga mereka akan tinggal diberikan informasi.
Mungkin yang tadinya idealnya 30% turun menjadi 10%.
Kita menyaksikan bahwa kemajuan.
Banyak penonton, mungkin juga rada syok, takut.
Ketersediaan produk erupsi seperti batuan dan pasir.
Boleh makan tapi secukupnya, tidak berlebihan.
Mulai dari sepatu merek impor dengan teknologi terkini berharga jutaan rupiah.
Yang sangat ketat sekali pada saat menyerahkan cara produksi obat yang baik.
Galeri museum khusus tumbuhan cantik ini memamerkan ribuan spesies anggrek unik.
Karena kejadian-kejadian yang cukup mengerikan juga pernah dialami.
Termasuk yang kemarin Pulau Zimny, Snake Island.
Apakah pemerintah akan berani terbuka gitu terkait rencana besar ini?
Sejak 30 tahun lalu, area ini telah ditanami tanaman hutan.
Kalau menginginkan bahwa pangan di Indonesia ini aman dan damai, impor bisa perlahan-lahan kita turunkan.
Berada di wilayah medium risk itu juga.
Tidak menambah beban pajak sama sekali bagi orang pribadi dengan gaji sampai dengan 5 juta rupiah per bulan.
Kita akan mencermati lagi.
Kalau ini benar terjadi dan mulai masuk, karena itu 15% lebih jahat daripada Delta varian.
Setiap 500 ekor bebek akan menghabiskan 1 kuintal kepala udang setiap hari.
Serta pendataan dokumen persyaratan lainnya.
Oke, terakhir ada imbauan khusus, Pak.
Kebetulan sih pas awal Maret itu.
Enggak, terus kecuali yang ngomong ayah gitu, ah kamu nih terlalu gini.
Tapi ketika saudara memperhatikan kebutuhan,
Maka kami juga menyadari hal itu, kami mempersiapkan segala sesuatunya.
Adanya kelainan. Sedangkan kalau dispepsia organik itu ketika diperiksa terdapat kelainan misalnya
Nah, ternyata alasan pertama kenapa masyarakat terlilit pinjaman online atau paylater.
Melalui acara Mimbar Suara Pengharapan bersama saya Pendeta Togar Simanjuntak.
Alhamdulillah, ya ini keliling-keliling lihat-lihat pasar sama-sama juga.
Nah, kalau demikian, harga GKP-nya itu akan tinggi, maka harga beras itu juga akan naik signifikan.
Untuk mengolahnya, daging domba utuh dimasak bersama rempah hingga bumbu meresap.
Kalau kita mikir menang kalah ya, menang kalah ya, wah udah berantakan tuh.
Nah, untuk brand Indonesia untuk mahal ini masih agak, orang masih agak sensitif dengan harga.
Nah, untuk pencegahannya itu sama baik COVID,
Masih dibully? Sebelum Olimpik aku masih dibully gitu.
Mempelajari alat musik bisa menjadi aktivitas sosial yang luar biasa.
Rencananya akan digunakan untuk membangun rumah di kampung halamannya di kawasan Garut, Jawa Barat.
Ada Siti Badriah di gedung KPK Jakarta saat ini.
Pak Fahmi, selain terkait dengan data yang harus tepat sasaran,
Sejumlah warga Kota Medan biasa bermain kenci saat pagi hari.
pagi harinya saya mengunjungi sebuah makam keramat di lingkungan rumah saya
Dan lansia menjadi satu kelompok yang paling tinggi resikonya untuk sakit.
Dispepsia ada dua. Dispepsia ada yang fungsional, ada yang organik. Sebagian besar orang itu mengalami
Dan juga kita akan melakukan kunjungan-kunjungan lewat udara.
Mereka makanya terbujuk kan, edukasi kepada masyarakat menjadi penting ini kan.
Kayak aku gemeteran tadi kita teriak-teriak di dalam.
Supaya kita untuk menjagalah kesehatan kita juga di samping itu.
Tapi ngomong-ngomong ini, Mas Julfi, ini Kazakhstan kan ini termasuk negara dengan mayoritas penduduknya ini beragama Muslim.
Itu temporary, tapi tidak menjamin kelangkaan tidak akan terjadi lagi.
Yang kedua, saya terkenang bahwa tahun 92 Majelis Umum PBB pernah mengeluarkan sebuah deklarasi khusus.
Saya lebih memberikan target bahwa pihak TNI targetnya bukanlah bagaimana kemudian meniadakan oknum.
Saya diberi kesempatan untuk mencoba mencetak roster beton merah.
Sementara di tengah sentimen global seperti potensi adanya taper tantrum di negeri Paman Sam juga membawa mata uang Garuda melemah.
Dengan hukum internasional gitu. Kalau misalnya
Daerah perumahan Australia dimasukkan dalam tingkat maksimum.
Dasar daripada tembok itu ada 12.
Beras ketan produksi pekan lalu yang telah terfermentasi menjadi tape ketan.
Nah, ini tuh yang bikin gue tertarik banget.
Sampai penanganan, sampai pasca penanganan itu.
Sangat jarang sekali yang namanya emosi itu sadness gitu.
Mbak Prita, kita lanjutkan kembali Mbak Prita ya.
Nanti selain pemutaran film juga ada beberapa pertunjukan seni juga gitu.
Begitu turun ke negara itu naik pesawat.
Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
Jadi gue juga bingung sebenarnya harusnya seperti apa.
Aroma kaldu ayamnya sangat tercium harum.
Ya sebenarnya kalau vaksin sendiri sama lah di Indonesia, ada yang setuju, ada yang enggak.
Karena kalau tidak salah kita butuh angka 3 poin aja sepertinya kan sudah lolos.
Hiu, paus juga bermigrasi.
Tanggal 17 bulan Februari.
Semua orang yang bilang masuk UPH gitu ya, Boy.
Apakah yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Maju.
Bahkan cenderung lebih mahal mungkin kalau mau bikin virtual concert gitu.
Bagiku dan malaikat sambut dengan nyanyi yang.
Kemudian juga apakah ada ketakutan dari para pengusaha lokal?
Kalau 2021, 2 bulan saja sudah ada.
Ya, pertama-tama Ramzi nggak usah takut ngomong soal survei.
Sepanjang pengetahuan kami mengajukan sidang ini dan mengajukan bukti-bukti yang ada.
Itu harusnya konsisten diimplementasikan di lapangan.
Karena agak mengganggu lah gitu.
Termasuk juga organnya bagi operator kereta.
And other times they can be up to 5 weeks apart.
Lantas, apa yang mempengaruhi psikologis masyarakat untuk bisa yakin cari pasangan lewat aplikasi?
Yang meninggal setelah kecelakaan parasut.
Dengan negara-negara Arab yang mereka memiliki concern yang sangat sangat besar.
Kemudian juga kalau kita bicara mengenai pendampingan dan juga pasar.
Coba dong Lukas ceritain katanya.
Jalan utama yang menghubungkan Pacitan dengan Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur memiliki dua jalur.
Antara abad ke-8 hingga abad ke-15 Masehi dan dalam berbagai buku masak pada masa penjajahan pada abad ke-19 hingga abad ke-20.
Lebih banyak lagi sekarang juga liput yang KU-KU juga kan.
Tapi kalau misalnya untuk
Jadi yang jelas adalah.
untuk kerupuk kulit kulit sapi yang telah dipilah ditaburi garam dan direndam sehingga terlihat lebih lembut
Kita sebagai penyelenggara bisa memberikan tentu operasional terbaik.
Kita menunggu kasus terakhir sebenarnya.
Rasanya mantap. Rumah makan di kawasan Brahrang, Jalan Anggur, Kecamatan Binjai Barat ini
Mereka mengklaim motor listrik ini mampu bersaing dengan motor sport bermesin 200 hingga 250 cc.
Baru 1 tahun gitu, Bu. Hah? Itu.
Sejumlah intimidasi teror cyber yang dialami oleh sejumlah masyarakat sipil, aktivis, dan juga akademisi.
Proses penjemuran ini juga akan membuat kerupuk mie kuning jadi tahan lama dan dapat disimpan hingga 1 tahun.
Di tahun 2021, menurut Badan Pusat Statistik, nilai tukar petani atau NTP Provinsi Bali menjadi yang terendah di seluruh Indonesia.
Cuman ya punya pikiran sendiri kan kayak ya mungkin biar persaingannya lebih seru gitu kali ya.
Kita mengerdilkan jiwa kita sendiri.
Selain memanfaatkan kesempatan berpartisipasi di turnamen bola internasional,
Seperti madu yang mengandung vitamin C, B, dan potasium.
Yang sudah cukup lama menggeluti usaha ini dan tergolong sukses di Banyumas, Jawa Tengah.
Apa yang dilakukan Al Zaitun, tepuk tangan.
Apakah Anda mau menjaga Kaabah Roh Kudus?
Ya, pertama saya perlu tanggapi dulu Mas Umam ya, bahwa yang namanya pemilu.

Agar berbagai catatan tersebut segera untuk ditindaklanjuti.
Kalau setiap tahun problem di inflasi selalu cabai.
Misalnya kalau kita mau mengumpulkan orang.
Brem dari Madiun biasanya berbentuk persegi dengan warna yang agak kekuningan.
Pukul 8 pagi sampai 8 malam.
Kunyit, cabai, serai, dan santan.
Rumah tangganya secara kuartal-kuartal ke kuartal itu lebih rendah dibandingkan dengan kuartal 2 kan.
That's going to substantially increase the risk of obesity. And
Untuk waktu itu kejuaraan.
Ya kan, tetapi untuk positivity rate-nya masih belum.
Baik dari Anies Baswedan, Ganjar Pranowo, dan juga Prabowo Subianto.
Marah, dendam, sakit hati, kebencian, dan seterusnya.
Ada kaitan Kecicang itu dengan pendeta, dengan geria-geria di Kecicang itu.
Dan ini kami menjadi optimis bahwa pelanggaran terukur ini nanti terkonfirmasi dari pemberi keterangan.
Merevisi atau tidak, bukan hak saya yang harus menjawab hal itu.
Untuk metiknya atau untuk nyurinya.
Damai dari Bapa di dalam.
Suster Marilyn Cochrane pertama kali diberi resep opioid pada usia 30-an.
Mengenai operasi ketupat dan strategi pemerintah.
Tetapi jangan gara-gara saya nggak pakai dasi ditanya ini lagi, ada tersinggung nih saya.
Ya, dua lajur masih bisa ke Bandung.
Jika menitipkan peliharaannya kepada pihak yang benar-benar paham cara merawat reptil. Reptil itu yang paling penting.
Itu sudah digunakan untuk pembagian BLT.
Kalau kecuali FIBA-nya di Singapura atau di mana mungkin ya.
Menurut gue sudah merasa cukup.
Sementara Australia Barat mencatat rekor suhu terpanas pada bulan September.
Berbeda dengan kota lainnya, Jakarta seperti surga bagi para pecinta hewan.
Ini air tanah berarti sehari-hari Bu Maria seperti ini?
Bahwa ada sejumlah orang yang diduga.
Nah, Mas Rinku, benar atau tidak nih, Mas?
Baik, artinya penelitiannya itu tidak dibuka begitu ya kepada koalisi masyarakat sipil padahal sudah berkirim surat ke sana.
Supaya anak-anak bisa lebih memahami apa yang harusnya dilakukan saat ini.
Stadion ini sudah bertaraf internasional, yaitu dengan standar FIFA.
Karena abstain juga kan berarti bersikap.
Berarti kan tepatnya untuk BLT beras.
Mereka membantu menyiapkan perayaan Imlek.
Beragam tempat sarapan di kawasan Citarum ini rata-rata sudah mulai buka sejak pukul 7 pagi.
Mengaku senang dengan adanya kegiatan ini karena menurutnya sayur dengan budidaya hidroponik.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Misalnya cicil mobil dan lain sebagainya, rumah gitu.
Di dalam Dewan Keamanan PBB, terutama di P5-nya.
Jadi tidak sifatnya tidak bisa cuma setahun 2 tahun saja.
Pertanyaan gue berikutnya, apakah Putin akan datang?
Yang pertama sih 20 in ya patinya yang.
Dan yang dari semua kebocoran ini yang paling besar adalah.
Dan ini kembali dari
Tidak ada Pak Ismail Bolong ini ditangkap karena katanya memberikan suap soal tambang kepada petinggi Polri.
Ya, selamat malam. Waalaikumsalam, Mas.
Satu keunikan Masjid Cipaganti adalah tembok penghalang ini.
Mereka hanya diperbolehkan mendapatkan suplai obat selama 30 hari.
Namun mungkin saja kita mendapatkan berbagai tantangan dalam melakukan hal seperti itu.
Apakah fotografer atau emang pekerja kantoran atau apa?
Nah, yang hal-hal seperti ini saya kira membuat karena ini TPPU adalah memang mengubah hasil kejahatan.
Banyak yang kemudian digerakkan dari sosial media.
Ya, betul, itu terasa panas.
Kita tunggu terus karya karya yang juga menorehkan kebanggaan bangsa di internasional.
Itulah alasan setiap tahun Korlantas Polri mengadakan rekayasa lalu lintas berupa one way dan kontraflow untuk menghindari kepadatan.
Yang disebut tasfik untuk menyambut pengunjung Museum Nasional Raja Abdul Aziz.
Saya pikir tiga center back yang waktu lawan Vietnam akan kembali dimainkan.
Jadi pada pasien MAH atau dispepsia yang ingin berpuasa, tips-tipsnya adalah yang satu, jangan lewatkan sahur.
Pernah sama sekali gara-gara udah nggak pede duluan. Merasa tidak unggul, kurang berbakat, dan takut.
Yang kedua, sebagai tempat silaturahmi masyarakat sini.
Kayak misalnya newscaster atau apa sportscaster perempuan gitu.
Ada Mirah Sumirat, Presiden Aspek Asosiasi Pekerja Indonesia, dan ada pakar hukum tata negara Mbak Bivitri Susanti.
Dan boleh cerita sedikit proses yang dilalui Indonesia untuk menjalin pertandingan persahabatan dengan Argentina ini seperti.
Income home across Australia who's earning about 111.
Ke depan kami akan meminta Kementerian Kesehatan untuk merevisi dokumen Farmakope Indonesia.
Ini baru cocok dibilang pemain binaan ini.
Mas Akmal tiba-tiba muncul di.
Kita kan bangga ya, warga-warga Banten pasti bangga.
Koko tuh pernah SEA Games gak sih, Ko? Kalau nggak salah pernah ya sekali ya?
Kemarin Israel meminta force movement dari Gaza Utara ke Gaza Selatan.
Jadi ini kita kumpulkan dari lima platform tadi.
Bahkan puncaknya itu pada saat libur Nataru.
Dengan seeding 3 dan 6 waktunya ya.
Things, learning new things, and so it's been amazing.
Bukan hanya pekerja sebenarnya, yang sekolah pun, yang kuliah pun gitu ya, yang berdagang bahkan gitu ya.
Kalau saudara mau naik ke lantai 2 ada tangga.
Kemudian gelombang masyarakat yang pulang meningkat.
10 atau 15 menit dari showroom itu sudah turun harganya.
Yang sebetulnya di-challenge gitu oleh Kang Irfan.
Telur bebek juga memiliki cangkang yang lebih tebal dibanding telur ayam.
Menyelesaikan konflik menjadi sumber kedaulatan pangan.
Tapi 19 itu cuti bersama ya.
Saya bilang nggak logis kalau kuartal berita. Kenapa?
Tapi kalau balapan sih lo harus modal sendiri.

Persoalan apa namanya.
Itu akan selesai nanti di rencana perencanaan kita di.
Iya, jokesnya natural. Masuk, masuk.
Terus ada program slimmingnya juga sama skincare-nya.
Aksi unjuk kebolehan ini dilakukan pada Festival Golok yang menjadi ajang silaturahmi.
Anak gue tuh sekarang tuh udah mulai banyak nanya kan.
Maka dengan demikian kalau kita bagi menjadi per kapitanya, barangkali per orang itu kebutuhannya hanya sekitar ya 3 sampai dengan ya hampir 4 juta rupiah.
Sehingga warga yang melakukan kunjungan ke rumahnya ini harus melalui jarak aman.
Makanya di dalam radius itu informasi itu sudah hilang.
Kamu dibarengi dengan sholawat, berdoa, berpuasa.
Tapi sebelum nanyain suasana Ramadan, pastinya pemirsa juga banyak yang bertanya-tanya ini.
Kepleset, entah ambil apa itu, terus orangnya tertelungkup masuk tungku pembakaran itu.
Di sisi lain ada pro dan kontra di masyarakat.
Dengan gimmick ya, dengan action yang mungkin bombastis, kita fokusnya pada gagasan dan kepada isu aja.
Dalam Lebaran tahun ini PT KAI menyediakan 3,5 juta tiket.
Kalau melihat ekspor yang meningkat, harga komoditas sudah mulai baik, tapi masih tertekan dengan konsumsi rumah tangga, konsumsi masyarakat akibat pergerakan yang masih belum bisa dilakukan secara optimal.
Hari menjadi pagi-pagi yang sangat sibuk karena kita akan mulai hari menjadi petugas pengiriman barang.
Tempat lain yang bisa dijadikan sebagai referensi sarapan adalah Citarum Space.
Di Serua Indah Ciputat, Tangerang Selatan, Banten.
Becak merupakan kendaraan roda tiga dengan dikayuh.
Yang lain yang memang dibutuhkan, apalagi dalam musim haji tahun yang lalu.
Itu batu yang akan mereka hancurkan.
Saya pun memesan karedok yang langsung dibuat mendadak di atas cobek.
Belum lama sesungguhnya dari kantor Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Hal ini dapat menyebabkan tenggorokan kita menjadi iritasi sehingga rentan menjadi batuk.
Jack selalu setiap hari dibina sama dia.
Pada 17 Agustus nanti.
Di mana tadi kalau Anda bisa lihat di layar kaca Anda, ketiga baca pres ini turun di pintu paling ujung yang ada di lintasan ini.
Wih, lebih bagus nih dari bapaknya. Iya.
Mengambil uang negara gitu dengan legalitas formal.
Lebih mengutamakan sesuatu yang bersifat emotion daripada kebutuhan.
Yakni gerakan olahraga dengan intensitas waktu tinggi.
Jadi mereka itu ditempatkan tidak dalam satu tempat.
Ada juga beras coklat yang menjadi pilihan bagi mereka.
Mengatakan bahwa daging yang dibudidayakan.
Oke, itu sudah menjadi opsional pakai masker dan lain-lain itu apakah memang tingkat vaksinnya di sana sudah full begitu, Mbak, termasuk booster?
Jadi ini yang sering kali kami minta pemerintah untuk lebih hati-hati.
Si Vucevic itu kurang ngefit juga ya.
Coba kita lihat pertandingan olahraga di dunia ya.
Mereka mencari kayu dan batu di bukit belakang sanggar.
Sudah mencoba untuk mengklarifikasi langsung kepada MUI yang menyatakan itu?
Kan tadi awalnya kita bahas Brooklyn ya, super teamnya.
Di Rawaseneng, para rahib atau biarawan turun bekerja mengelola alam dengan berkebun.
Tapi untuk kepentingan-kepentingan tertentu kan narkotika itu dibutuhkan untuk kesehatan dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya sih saya nggak apply.
Urban itu, gue kasih analogi urban ya.
Tujuannya supaya listnya itu cepat hilang, Mbak Megi.
Udah berpotensi itu bisa.
Inflasi kita untuk beras itu 7,5.
Bukan tidak hidup, berarti kan bagaimana mencari ekonomi.
Nah, sebetulnya kalau kita masih bisa mengendalikan COVID,
Mereka biasanya mencakup seluruh peristiwa yang berlangsung beberapa hari.
Diajarinnya kalau kamu nenteng senjata laras nggak boleh ke orang, ya kan.
Nah, ya sudah barang tentu di mana?
Kabupaten kota di Jawa Timur.
Ia akan berguna sebagai bahan bakar memasak gula semut.
Tadi ada apa semua pasukannya juga menari.
Yang memerlukan pembangunan lebih banyak rumah.
Nah, kalau ke GSI itu saya naruh duit memang.
Kita kan begitu datang di sini, lalu kita di.
Dan apalagi di bawah Netanyahu itu seolah olah ya business as usual.
Akhirnya saya dituntun mencoba langsung ke air.
Mudik tahun ini memiliki banyak cerita unik.
Di Jalan Siliwangi, Cianjur ini.
Menurutnya, pemakaian tea bag dan sunscreen paling berpengaruh saat masalah pada kantung mata muncul.
Wilayah dan Kota dari Universitas Sydney, Jennifer Kent, berpendapat bahwa ukuran tidak begitu penting dalam rangka.
Tapi tadi penjelasannya bahwa pembelaannya dari pemerintah ini sudah ada penelitian yang dilakukan di Badan Balitbangkes Kemenkes di Tawangmangu.
Hiu pausnya seperti tadi di Teluk Cendrawasih dan di mana mana saja di Indonesia.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Dokumentasi sama medianya segala macam kan.
Berarti narik anak-anak untuk latihan di sini gitu?
Itu yang menjadi bahan kita.
Langsung disuguhi desain masjid yang bernuansa Timur Tengah.
Padahal kita membutuhkan industri industri yang bisa menyerap tenaga kerja.
Nah, itu memang harus ada dua-duanya nih dalam produknya itu tersebut gitu.
Melihat tingginya volume kapasitas kendaraan yang melintas.
Dan sama satu lagi, beberapa kali kan Prastawa juga poin dari tengah-tengah nih, nggak lagi 3 point yang dari sini ya. Boleh nggak?
Ya, tadi siang Menteri Polhukam RI, yakni Mahfud MD, melakukan kegiatan.
Salah satu namanya itu kan biar rame aja gitu kan.
Itu bisa dikonsultasikan secara maksimal karena kita lakukan itu secara free.
PKS dengan perolehan suara sebanyak 8,42%.
Di mana kita mampu mengimbangi, bahkan mungkin bisa unggul kalau saja penyelesaian akhir dari Marcelino, penyelesaian akhir dari Justin Hubner waktu itu berhasil menjadi gol.
Tapi ini juga harus kita seimbangkan di hilir.
Terus akhirnya pelatihnya pengennya masukin IBL aja.
Misalnya berkaitan dengan faktor penempatan nantinya.
Ternyata ada alternatif transportasi publik dari Jakarta menuju Kabupaten Bekasi selain melalui darat.
Ya, saya memang harus akui bahwa saya sendiri mendapatkan informasi dari salah satu platform X.
Makanan khusus dan obat khusus diberikan untuk mengontrol pertumbuhannya.
Untuk mengenal lebih baik karakter pasangannya.
Selain itu, untuk mengurangi risiko penyakit,
Materi yang disisipkan dalam mata pelajaran IPA ini meliputi solusi.
Di lingkungan mana pun, di kota mana pun, di negara mana pun.
Makanan orang Papua ya.
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam Injil Yohanes 14 ayat 25 sampai 26.
Ya seperti kita ketemu kemarin lah, Bu.
Saya akan membuat installation.
Itu gimana ceritanya pas kamu gagal ngetap itu sebetulnya?
Manisnya pendapatan dari bisnis ikan bawal tentu menggiurkan, termasuk untuk saya.
Jadi yang harus kita lihat adalah kalau misalnya terjadi kenaikan suku bunga,
Merpati jawara itu ternyata sudah
Oke, membahas Indonesian Night Market untuk kali ini.
Bukan ilahi banget lah poin-poinnya ya.
Panjang ukuran raksasa hewan laut ini bisa mencapai 18 meter.
Kan cadangin mulu tuh berapa kali tuh.
Jadi Joy Hester kayak seniman ini.
Jis ini sudah memenuhi standar standar.
Lu udah jauh sebelum itu emang awalnya lu langsung main basket kah?
Bangunan berarsitektur tradisional Jawa seluas 250 meter persegi ini berupa limasan dan peringgitan.
Agak kurang, agak pesimis gue sejujurnya dengan Bali United ya.
Sampai nanti terakhir di tujuannya di mana, ini bisa diprogram.
Hari ketujuh adalah hari Sabat Tuhan Allahmu.
Tentu pemerintah dari sejak awal sudah kami ingatkan tentang.
Bulan Agustus hingga Oktober merupakan periode 3 bulan terkering di Australia.
Tapi kalau lihat dari suratnya sampai tanggal 14 kan.
Sampai akhirnya jadi cambuk untuk comeback stronger gitu.
Ini dia bersama dengan narasumber kita hari ini, pengamat sepak bola M. Kusnaini atau yang lebih akrab disapa Bungkus.
Suster Cochrane telah menjadi biarawati.
Polsek ini demikian miskinnya.

Hal itu berawal pada trimester ketiga kehamilannya.
Barang-barang yang hendak dikirim sudah berada tepat di samping kereta.
Biasanya pada pukul 2 siang, bertonton ikan segar datang.
Dan juga verifikasi konten ini terhadap konten creator.
Dengan asosiasi, dengan pengusahanya juga, termasuk komunitas, akademisi, dan seterusnya.
Kegemaran leluhur kita mengolah penganan manis ini tercatat dalam berbagai prasasti dan naskah kuno.
Jadi yang ringan-ringan aja, jadi kita di mobil nyaman.
Salads to desserts to beverages, hot and cold, to
Dan kemudian juga lebih mengerti untuk melakukan tata laksana di hulu, demikian juga di hilir.
Baik, Pak Silih, sebelum adanya pencalonan ini kan kita lihat ya Pak Jokowi kerap endorsement Prabowo dan juga Ganjar di Jawa Tengah.
Jadi kalau tenis di Amerika itu.
Padahal penurunan produksinya hanya 0,44 juta ton kan.
Jadi gitu kayak kebalik gitu loh, Mas.
Tuhanku berlindung.
Kemudian sistem sistem dari pesawat Rafale ini.
Nah, cuman yang sekarang itu positioningnya dia mempositioningkan terhadap Gen Z yang sekitar 52% pemilih kan.
Nggak ada kritik-kritik atau saran atau gimana dari DPR.
Dan udah lumayan demandnya yang sidat gulai asap di Gang Nikmat gitu.
They are shooting young civilian unarmed.
Habis ini kita mau jemur sebentar, setelah itu dikasih makan lagi. Oh, oke.
Padahal mah biasa aja ya, dinikmatin aja lah pokoknya.
Karena Anak Manusia datang pada saat yang tidak kamu sangkakan.
Nah, berarti kalau kita asumsikan yang mengisi tadi itu mereka siap.
Nah, kami mengidentifikasi juga bahwa Badan POM tidak mengendalikan pemasukan.
Kemenangan itu, Raja Puri Agung Karangasem membawa sejumlah prajurit kerajaan Seleparang ke Bali.
5 tahun gitu. Ini menjadi salah satu refleksi menarik menurut saya gitu.
Melakukan PCR test seperti itu.
Jadi nggak ke deket laut mereka. Mm-mm, mm-mm.
Ya, ini di luar dugaan kita memang.
Biasanya memang umumnya berkaitan dengan.
Mereka juga bisa menampilkan performa yang cukup konsisten sih gue melihat dari pemain lokalnya juga.
Senilai lebih dari 1,5 miliar dolar Amerika.
Oh, itu yang sama Jaya itu, klub sama Jaya itu?
Apakah Anda mau mendengar nasihat ini?
Ya paling kalau misalnya udah kalah ya.
Pertama, kami mencoba membelanjakan uang 75.000 di salah satu kedai kopi.
Lalu kita list down ini siapa aja yang mau dikasih.
Adapun tujuan rombongan Kepala Polda Jambi untuk meresmikan gedung Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu Polres Kerinci.
Berikanlah sesuatu kepada seorang teman.
Dengan pihak kepolisian yang bertanggung jawab di tempat ini.
Budaya dan proses destruktif.
Kemudian yang kedua adalah fokus pada hal-hal yang memang kita wajib dan kita butuh saja.
Para pedagang pun siap menerima ikan ikan tersebut.
Nah, kita mendapatkan net ekspor itu untuk 3 bulan saja pada kuartal 3 itu.
Dan saya biar jelaskannya mungkin pakai ininya ya. Oke. Dan untuk memastikan kejadian ini tidak terulang kembali tentunya ya.
Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan dalam kesempatan yang baik ini.
Segera anak-anak lelakinya juga mulai mendengarkan program siaran ini bersamanya.
Salah satunya tentu dari Indonesia.
Agar apabila ada permintaan khusus dari pihak keluarga.
Kan memang baru yang terrealisasi itu kebutuhan air Jakarta kan kurang lebih 66%.
Pertama, satu tadi, bahwa lembaga ini atau aplikasi ini.
Beras-beras berwarna mengandung serat lebih tinggi.
Dikolaborasikan dengan kopi kira-kira seperti apa nih?
Kalau kita melihat gunung api ini seperti koin ya yang memiliki dua sisi.
Juga dapat mengganggu status gizi anak.
Harus dibarengi dengan manajemen air.
Dan terancam dia nggak bisa nyoblos ini kalau nggak punya EKTP.
Selain dinilai lebih praktis dan murah,
Terus yang kedua, dia menghitungnya itu harian.
Udah kuliah mereka bangun jam.
Ini apa yang akan terjadi dengan terjadinya kalau misalnya kita mengalami pembekuan darah itu?
Petenis-petenis top dunia yang
Yang pertama kan mereka datang nih ke sirkuit Formula E.
Akan difokuskan untuk menyalurkan bantuan ke wilayah-wilayah yang terdampak seperti Adiyaman.
Kita skuadron-skuadron kita masih terbatas.
Tahapan pengambilan sampelnya dan kedua tahapan.
Dengan Lizzie. Lizzie sudah bisa mendengar suara saya?
Yaitu pinjaman gaji harian atau kita sebutnya payday loan.
Misi Pak. Pak, biasa mangkal di sini emang Pak?
Tapi dalam dekat-dekat terakhir waktu tanggal sebelum 15 Juli, mungkin teman dekat kita, mungkin saudara kita. Sudah mulai
Di bidang sains, teknologi, engineering.
Ini kalau kita mau komparasikan.
Dan uniknya di sini adalah kuburan.
Ini jauh lebih besar daripada tahun sebelumnya.
Ketidaknyamanan bagi saudara-saudara saya yang ada di sana.
Lalu bagaimana nasib hewan peliharaan lainnya?
Kalau kemudian diendapkan akan jadi masalah.
Kecintaan mereka dalam kebersamaan musik.
Steak umumnya dihidangkan ala western dengan tambahan kentang, sayuran pelengkap, dan aneka saus.
Kalau misalnya kita bicara pekerja biasa dengan penghasilan tertentu.
Dan itu kita sudah menggunakan campuran solar dengan biodiesel 40%.
Jadi mereka punya telurnya itu di dalam.
Dari berbagai macam culture, kultur juga.
Saxophone or some other instrument.
Yang telah kami sediakan bagi Anda sekeluarga.
Kehidupan warga kita Islam.
Jadi, Anda tertarik mencoba yang mana dulu nih?
Ini fakta juga yang bisa dicek ya, terutama perusahaan-perusahaan yang udah listing kan bisa dicek di public document sekarang.
Atau yang dikenal dengan nickname In Your Dream.
Namun beberapa hari karena banyaknya jumlah ikan.
Pengaturannya bagaimana obat ini akhirnya
Sementara eclair merupakan pengembangan dari kue sus dan mulai dibuat pada abad 19.
Tapi kalau misalnya kita melakukan pembelian barang impor itu rutin sebulan sekali.
Pembatasannya untuk bagaimana negara bisa.
Termasuk Mbak Alissa Wahid misalnya.
Apakah tidak boleh bersahabat dengan orang-orang yang di Jakarta sana?
Dalam sehari, puskeswan ini dapat melayani 60 hingga 70 hewan.
Tapi kita tahu bola itu bundar ya, Bungkus.
Pasal 184 itu mengatakan bahwa pada saat peraturan Perpu ini mulai berlaku,
Dalam sekali panen, nelayan bisa mendapatkan 50 sampai 100 kg rumput laut.
Jadi mereka yang berangkat ke luar negeri dijadikan tenaga training of trainer.
Semua hal dilakuin, dia juara lagi dua kali mau Pau Gasol.
Bukan malu ya, mungkin sebel nggak sih gitu.
Tapi masih banyak yang harus diteliti.
Untuk memperbaiki dirinya, memperbaiki kualitas produknya.
Jadi itu yang paling senang ini karena kita kerja sama teman-teman.
Jadi nanti teman-teman tinggal membawa berkas-berkas ke Ubaya.
Regenerasi seakan menjadi permasalahan klasik yang mengancam keberlangsungan profesi petani di Pulau Bali.
Kami perlu sampaikan bahwa produk-produk tersebut memang tidak menggunakan 4 pelarut tersebut.
Bisa mempengaruhi elektabilitas.
Nah, ternyata masyarakat minat untuk menggunakan PAM.
Udah OTW 2 tahun persiapan kan.
Kalau yang pertama itu.
Dan pengurus ISI pusat yang rutin mengecek persiapan venue.
Tidak hanya pelaku dan korban, katakanlah demikian, tetapi juga pihak sekolah, keluarga kedua belah pihak.
Uji klinik akan dilaksanakan di 8 rumah sakit di Indonesia dengan metode acak kontrol selama 3 bulan.
Kalaupun ada perubahan terkait dengan perhitungan upah minimum provinsi atau UMP,
Untuk kemudian sikat-sikatin, bersih-bersihin gitu.
Untuk tidak mengumpulkan warga kita dalam kaitan dengan buka bersama.
Untuk menunjang mata kuliah yang sedang diajarkan oleh Bapak Ibu dosen.
Pungli wasit ini harus diungkap dan harus.
Dan lembut ini. Umumnya pedagang jenang grendul hanya berjualan dari pukul 8 pagi hingga 12 siang.
Dan jangan lupa, itu semua adalah efek dari pola hidup yang tidak, salah satunya efek pola hidup yang tidak sehat.
Di situ baik di perikanan maupun kawasan konservasi, karena kita diminta untuk membantu pemerintah juga untuk mendukung pelestarian kawasan konservasi perairan.
Pertengahan Agustus 2020 yang lalu juga sempat diretas oleh pihak tak bertanggung jawab.
Sudah tidak perlu lagi untuk bukti vaksin.
Dan ini tentunya tidak kita harapkan bersama.
Kita akan menggelar Piala Dunia U17.
Tapi berarti kan R&D-nya, research and development-nya, litbangnya harus mau tidak mau ditingkatkan kan?
Sehingga wajar kalau mereka misalnya awalnya ragu.
Seharusnya kan dari menit pertama ketika ditetapkan oleh KPU sebagai capres cawapres, beliau mundurkan diri.
Dan untuk informasi selengkapnya kami sudah bergabung dengan Riana Istiqomah, WNI yang tinggal di Beijing dan juga sebagai mahasiswa Minzu University of China.
Jadi kita adakan ritual.
Didapati bahwa orang yang lebih rapi tempat tidurnya.
Setelah Olimpik itu kita dapat medali.
Kabupaten Biak Numfor memiliki lebih dari 50 situs selam.
Sehingga ketika mereka tidak muncul kesadarannya, ya mereka akan berkubang pada siklus yang sama terus-menerus.
Dan menggunakan teknologi Radio Frequency Identification atau RFID.
Itu merupakan sebuah hal yang fundamental.
Sejak Kamis pekan lalu, Ukraina menghadapi serangan dari invasi pasukan Rusia.
Aktivis juga yang bisa mengkonsolidasi kekuatan itu.
Tidak lama kereta kargo berangkat.
Udah akhirnya gue coba lagi waktu itu gagal.
Dan tadi juga diikuti oleh Prabowo Subianto sekitar selang 5 menit.
Oke, implementasinya diterjemahkan dengan
Dan juga saat ini dalam proses penerimaan logistik.
Ya maksudnya sama yang bersaing di kelas atas lah.
Untuk orang-orang yang bekerja.
Ya dari situ ya udah kayak yang paling gue lebih mendalami basket sebenarnya waktu SMP.
Jadi tentu program beliau yang sekarang sudah baik.
Maksudnya ini adalah sejenis stand yang nantinya bisa mencegah.
Kalau ibu mah lakukan ibu makan naon teh itu kualitas.
Apa sih dulu yang masuk, yang siswa-siswa baru semuanya apa namanya?
Salam kasih dan sejahtera Tuhan.
Mengatur harga di tingkat impor.
Lalu kemudian menunggu di resepsionis.
Pemerintah kan sebetulnya sudah mengeluarkan target optimistis untuk pertumbuhan ekonomi kita di kuartal kedua ini.
Ditempatkan menyebar di lingkungan masyarakat Bali yang Hindu yang lainnya.
Apa yang kemudian menjadi pertimbangan pihak kepolisian sehingga kemudian kedua tersangka
Perekonomian dan juga ke sektor ekonomi kreatif di Indonesia, terutama di Pulau Dewata.
Bukan hanya Korean pop atau K-pop yang punya fandom culture, tapi politik itu juga ada dan itu yang harus diwaspadai dan masyarakat pemilih terutama ya harus bijak dari situ ya.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Setelah ditembak obat bius sebanyak 4 kali.
Dan mereka yang hanya bekerja kasual atau pekerjaan.
Proyeknya tuh udah diinisiasi dari tahun 2018.
Apakah memang menjelang berbuka puasa seperti yang dokter katakan tadi atau malam setelah kita berbuka puasa?

Mereka juga rela datang sebelum gerobak ini dibuka.
Karena Mahkamah Konstitusi adalah pengawal konstitusi.
Dua pelaku curanmor otomatis tidak bisa berkutik.
Kalau ngomongin NSA, bisa dibilang Widhi kan anak baru lah ya.
Di mana kalau kita setiap hari ngelihatnya itu ya informasi ya hanya dia doang aja gitu.
Nanti kita kembali lagi ya, soalnya banyak kritik juga katanya IBL gitu-gitu aja.
Dr. Catherine Gibney, seorang ahli penyakit menular.
Transportasi laut ini juga menjadi transportasi pilihan warga Muara Gembong.
Ada beberapa variable dan juga pertimbangan dari pemerintah untuk segera menormalkan harga beras.
Jokowi berharap pembangunan Stadion Kanjuruhan yang baru berdampak pada keselamatan penonton dan pemain terjamin.
Siapa sih pemain yang paling pengen
Meskipun di aplikasi itu harus meloncat.
Kita cukup melakukan registrasi menggunakan KTP dan tap menggunakan kartu pembayaran elektronik.
Tiga berarti pas tiga ya gue ya.
Di Kalimantan Barat itu luas konsesi sawit itu sudah sekitar 4,4 juta.
Dalam artian kita tahu bahwa dalam undang-undang di Indonesia.
Karena memang ada di si De'Aaron Fox sama Buddy Hield yang masih connect bagus.
Pokoknya. Oh gitu.
Karena prinsipnya vaksin PCV ini sama yang diberikan di rumah sakit ataupun juga yang diberikan di puskesmas.
Nah, kalau tadi diceritain sih di dalam VR ini sendiri saya sedang menata kabel.
Nah, ini yang harus dilakukan selama rangkaian atau sifat keberadaan para jemaah haji dan umroh ini.
Mengurangi kontak-kontak dengan orang di luar dan tidak melakukan perjalanan yang tidak perlu. Oke, Pak Dino, pemantauan dan juga monitoring terhadap
Connection and heartfelt celebration. And even now, we still have our
Namun pemerintah harus membuat keputusan sulit untuk mengorbankan lahan sawah yang tidak memiliki potensi tanam. Karena sudah tidak, ya maaf.
Kalau sagu dari Selat Panjang.
Demi menolong pasien-pasien yang luka terutama yang harus menjalani operasi.
Nana masih ingat 3 bulan lalu kan, tiap hari WA kita innalillahi.
Nah, orang tanya apa yang nggak sesuai? Apakah rumputnya?
Selama lebih dari 2 abad, Australia Post telah mengirimkan surat setiap hari.
Sampai kapan sebenarnya kebijakan lockdown akan dilonggarkan?
Tapi memang stunting itu karena kurang gizi, Pak Ganjar.
Kompetisi tahun ini jadi sangat besar karena banyak sekali film yang nggak bisa rilis gitu basically.
Kalau Anda mengontrak rumah ternyata dengan porsi yang lebih besar dari yang saya sebutkan sebelumnya.
Tak perlu jauh-jauh ke Yunani untuk bisa menikmati suasana bergaya Santorini.
Dan kita bisa lihat seperti apa persaingannya bahwa ternyata dua paslon nomor 1 sama nomor 2 itu betul-betul sama netizen tidak dipisahkan.
Jadi kan kita tahu ya bahwa pada saat COVID-19 itu kan ada bermacam jenis platform daripada vaksin COVID-19.
Nah, tapi yang perlu dicamkan adalah dalam melakukan transisi itu kan kita harus mengurangi karbon.
Nggak ada rencana lah untuk bikin gor ini.
Jadi biarkanlah melalui renungan kita pada hari ini,
Ada nggak yang bisa dibagi ke pemain-pemain sekarang gitu?
Jadi rumah batik ini bukan hanya sekedar untuk produksi batik.
Ini yang proses awalnya pemintalan benang. Benang.
Kok, tapi kan Koko tadi bilang juga tuh di 3 tahun Koko pensiun banyak juga tim-tim yang nawarin. Tapi kalau kata Koko udah nyaman lah di BBM.
Untuk mendapatkan satu lembar vegan leather atau kumpulan serat bakteri membutuhkan waktu satu bulan tergantung tingkat ketebalan yang diinginkan.
Dan kita bertransformasi yang tadinya Peduli Lindungi untuk COVID.
Jadi di sini karena edukasi kami free, Pak, jadi ini tidak berbayar.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang.
Tampaknya memang itu dibangun dalam konteks tadi.
Kalau masih ada bully itu.
Jadi kita kayak konsultasi dengan.
Namun ada sejumlah aturan yang harus dipahami ketika menggunakan sepeda listrik.
Salah satunya adalah kolam atau blumbang.
Saya juga kalau lagi nggak enak badan ya konsumsinya lumayan banyak.
Yuk, berangkat ke Gresik.
Menjadi tolak ukur bagi seorang dokter umum.
Jika tidak dibarengi dengan peningkatan kapasitas tracing, testing, dan treatment, dan juga vaksinasi.
Kenapa? Karena sumber energinya itu akan ngambil dari lemak.
Berbicara tidak senonoh dan memaki itu tidak apa-apa.
Aku ada lagi mau bikin juga, lagi bikin penginapan juga Mas di Jepara.
Nah, hari ini saya punya tips kita bikin bakwan yang high level.
Isiannya, yaitu kornet ini.
Dari mulai sambal kecap, jahe, hingga sambal matah.
Jadi saya dari Kamboja itu pulang.
Mantap, mantap. Keren ya pantunnya.
Ya, jadi kan dia pencari bakat.
Restoran ini menjadi tujuan banyak wisatawan asing yang ingin menikmati santapan lokal maupun internasional.
Kelas 7, waduh. You know everybody been waiting on.
Ia pun langsung diberi pertolongan pertama.
Biasanya di kedutaan itu mereka mengadakan buka puasa bersama.
Lalu ada fintech, ada beberapa instansi pemerintah seperti KPU.
Housing. But for areas certainly like Byron Shire,
Oh, ada nama baru dan mulia.
Kemudian meja kita bisa di meja kita ya.
Kalau yang pertama itu super deg-degan, emas pertama itu.
Pengaruh alkohol akibatnya antara visual otak dengan juga otot-otot yang mau kita gerakan itu akan berjalan tidak semestinya.
Perjalanan jauh dari arah Jombang menuju Surabaya dan sebaliknya ini berpotensi membuat pengendara lelah dan mengantuk.

Jadi karbon yang keluar dihasilkan dari pembangkit itu yang ditangkap.
Waktu 24 jam ini adalah waktu beribadah bersama dengan Tuhan.
Di Mercedes kan dulu dia satu Dua terus sama Lewis kan. dulu Mercedes.
Dan relasinya dengan masyarakat-masyarakat sekitar di situ. Gitu.
Sementara saat akhir pekan buka mulai pukul 7 pagi.
Berarti nggak semuanya di Desa Lontar tadi? Iya.
Saya titip jangan ego daerah itu dikedepankan.
Orang pernah, kebetulan saya juga pernah waktu kuliah make. Jadi kayak cari buat teman pertukar pikiran, terus kayak curhat gitu doang sih.
Memang kalau dari segi funding ini selalu menjadi tantangan tersendiri.
Bahwa adanya mereka ini adalah indikator ekosistem yang sehat.
PKB Gus Yusuf ya. Dia bilang.
Saudara pendengar, penelitian baru dari Universitas Melbourne.
Kita kan juga membuat jejaring itu kan kita lihat ternyata netizen sangat tertarik gitu.
Yang tentunya sebagai badan pengawas.
Kalau tadi kita sudah mengelaborasi untung apa namanya hal pertimbangan tadi ya.
Berwisata ke Yogyakarta tidak harus tinggal di hotel yang mahal, mewah, namun jauh dari pusat kota.
Tetapi mereka mungkin karena schedule program Menlu-nya.
Benar, benar, benar, benar. Udah banyak teman-teman juga sih yang balik ke keluarga, yang balik ke pacar juga.
Jadinya dia lawan PJ, SM, Dewa.
Pertambahan penduduk itu semakin meningkat.
Pak Gatot, boleh diupdate seperti apa penyidikan hingga saat ini?
Situasinya menjadi serba abu-abu.
Untuk jauh dari zona bahaya ini.
Karena kalau kita lihat ini komponen yang paling mahal.
Kenapa PCR itu lebih sensitif?
Ia menyarankan bahwa ketika mempertimbangkan bahan-bahan asli.
Begini, prinsipnya apabila proses importasi.
Uniknya, olahan betis ini berbeda dari biasanya.
Tapi semenjak itu masih komunikasi atau?
Untuk soto campur hanya seharga 14.
Karena supaya nggak di-post di akun pribadi, bener nggak?
Yang ketiga, jangan mudah terbuai.
Dan dia berusaha mengkontrol penyebarannya ya, Mas Aldi dan Mbak Dea.

Mehdi dan istrinya mengaku tidak punya bakat memasak.
Apa artinya jalanmu untuk hidup kami?
Radio Advent Suara Pengharapan.
Sehingga memang perlu ekstra keras bagi pemerintah untuk mempersiapkan berbagai infrastruktur.
Seperti yang terpasang pada alat sprinkle ini, pekerjaan petani di ladang menjadi lebih efisien.
Oke, artinya akan ada banyak kritikan terhadap kinerja ekonominya Pak Jokowi.
Dampak dari perubahan iklim adalah suhu.
Bagaimana anak-anak muda Indonesia ini, para pelajar ini bisa nggak ada halangan untuk bisa mengakses informasi jendela dunia.
Dan jangan lupa sebenarnya ini masih lemah pembenahan public transport di lokal, di daerah.
Barang-barang yang ada di dalamnya itu benar-benar tercover aman.
Pada pertemuan selanjutnya, kita akan kupas tentang exercise.
Selain itu Heru Pambudi selaku Sekretaris Jenderal Kemenkeu dan Awan Nurmawan Nuh selaku Inspektorat Jenderal Kemenkeu.
5 hari pada suhu kulkas dan 2 bulan di freezer.
Kalau kita lihat kondisi ekonomi kita nggak ada masalah.
Karena jangan sampai DPR seragam untuk semua keputusan pemerintah tidak baik.
Karya lukisan glitter dan lukisan hard mix dijual mulai dari 50.000 hingga ratusan ribu rupiah.
Action yang akan dilakukan oleh Badan Pangan Nasional tentunya bersama Bulog.
Di antaranya minimal tinggi badan anak-anak 110 cm.
Tapi climate change atau perubahan iklim ini akan merubah juga kebutuhan pergerakan mereka karena.
Di mana produksi ini menjadi produksi dalam negeri.
Ini udah ada suaranya, kita udah sebutin juga, Chan.
Saya juga nggak berani minum sih.
Jauh di bawah Indonesia, tetapi tidak boleh meremehkan.
Umumnya kalau besi kan bagian ending atau bagian terakhir itu kan ditekuk Pak ya. Ya,
Memberikan tekanan ekstra pada para penyewa.
Terutama mereka yang sudah berjuang di garda terdepan.
Selamat siang, Ismail. Salam sehat.
Tak ada salahnya untuk mengajak serta anak anaknya berlibur.
Makanan ini disebut sebagai menu peranakan karena merupakan campuran antara budaya Tionghoa.
Sudah dibawa ke rumah sakit dan saat ini proses investigasi masih berlangsung.
Dan apalagi lu juara, orang tua lu ngerayain bareng gitu.
Ya sebenarnya untuk saat ini tidak diperlukan ya impor ya.
Dari data yang kami peroleh.
Merupakan seorang guru besar dan profesor di Fakultas Ekonomi dan Bisnis.
Yaitu sepanjang 3 km.
Pulang kerja lalu terjebak macet, terkadang membuat kita menjadi penat. Belum lagi jika
Jadi motivasi saya itu untuk menjaga agar stabilitas tubuh saya tetap seimbang sampai nanti ke depannya sampai tua.
Dari ratusan GCERT tersebut, apakah ada instansi pemerintah yang memang datanya pernah bocor?
Which is perlu di-address immediately now.
Nanti pas gede ternyata dia tertarik juga ternyata masih bisa.
Kebetulan karena warga negaranya.
Yang akan disampaikan oleh Pendeta Andri Dembani dan Ayura Joseph Manik.
Di dalam nampan juga diselipkan nama-nama keluarga yang telah meninggal dan minta didoakan.
Dengan persahabatan agak lebih mengkerucut.
Ataupun atau akan dinonaktifkan. Dan Firly pun mengatakan bahwa setelah ada keputusan.
Ku kan pergi, oh ku kan pergi.
Namun, upaya itu belum berhasil memutus rantai pasokan bentor.
Tidak hanya itu, Wiku juga mengingatkan.
Ya, kalau masalah tertinggal itu kan pertandingan ini masih lama ya, masih panjang gitu.
Itu baru di beberapa kabupaten di wilayah Banyumas.
Mulai berapa dari gaji sehingga kita juga tidak boncos juga nih.
Seperti tadi Mas Revo sampaikan, nanti mau ditaruh di mana.
Mengelola manajemen seperti ini tidak gampang, ini yang sedang kita siapkan.
Kalau mulai mau barapen, kita bakar, taruh kayu.
Program ini selayaknya diperhitungkan secara matang.
Akhirnya kemudian muncul tuh berada di kolam yang sama, di ruang gema yang sama, di echo chamber yang sama.
Lebih banyak di bidang sains, teknologi.
Mumpung jaraknya tidak terlalu jauh dari kantor,
Sebelum dilakukan operasi, Naning merasa penglihatannya seperti terhalang kabut.
Terima kasih banyak telah menyediakan bagi kami jawaban Alkitabiah.
Kalau rate KPR itu adalah 5% per tahun.
Oleh Presiden dan juga baca pres setelah makan siang nanti.
Nah, ini yang
Ya, Pasar Pabean menyimpan banyak sisi unik nan bersejarah.
Ada masalah soal pasal-pasal penerapan undang narkotika tersebut.
Jadi gorengan yang terlalu banyak ya, seperti kita tahu gorengan kandungannya tinggi lemak.
Dan lebih cenderung ke politik daripada kepentingan ekonomi.
Beberapa orang seperti Kristen O'Connell.
Untuk menanggung beban lebih besar dalam pendanaan disabilitas.
Dari jam 5 sampai jam 8, jam 9.
Memang tidak semua aktivitas dilakukan secara transaksional mempekerjakan orang.
Misalnya setiap tanggal 1 dan setiap tanggal 15.
Sebanyak hampir 290 ribu orang.
Namun memang karena sebagian besar adalah terkait dengan wanita, oleh sebab itu ini perlu kita ketahui bersama.
Ini semua menjadi data publik.
Si anakku tuh megang bola basket.
Yang mahal apa? Biaya kampanye.
Ya, tapi kalau dia tidak pharmaceutical grade, kita tidak pernah tahu ya.
Karena menggunakan daging betis domba utuh tanpa dipotong.
Sumatera Utara, Sumatera Barat.
Lagu yang dipilihkan judulnya Temukan Kita Setia.
Ini juga masih dalam tahap penyidikan Badan Pengawasan Obat dan Makanan.
Cita rasanya ini sangat manis dan juga gurih.
Negara superpower itu mereka memang membangun renewable energinya secara masif.
Bagaimana konsumsi makanannya, dan seterusnya.
Ya, jangan juga ada terjerembab atau apa pun lagi.
Iya, terus kan Untar juga lumayan, apa, tim basket ceweknya bagus kan.
Mengapa harus dilakukan penganiayaan yang sedemikian kejam?
Ini kayu yang termasuk ke dalam kayu keras.
Kalau saya bacakan ini India sendiri sudah menyetop sejak Juli lalu untuk beras basmati.
Kita akan bahas langsung dengan analis politik Universitas Al Azhar Indonesia, Ujang Komarudin. Selamat malam.
Kemudian diinvestasikan seperti itu, Mbak.
Nah itu lu menyikapinya gimana sebagai pemain muda yang istilahnya sedang naik daun gitu?
Kini beralih fungsi menjadi rumah sakit darurat COVID-19.
Yang akhirnya suara pembicaraan tertutup dan kita tidak bisa mendengar.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Roti dipanggang selama 3 menit terlebih dahulu.
Saat ini Anda sedang berada di luar ruangan.
Sehingga bisa mengontrol harga beras.
Untuk memasak atau menyediakan hidangan.
Masih perlu ditingkatkan.
Komunitas miskin, wilayah dan tingkat pendidikan rendah, dan komunitas pribumi.
Seluruh warga asing yang masuk ke Indonesia.
Namun kini penglihatannya sudah lebih jelas.
Ini salah satu pedagang nasi cikur di Jalan Sambong Jaya, Tasikmalaya.
Antara pelaku dan korban ini kan.
Salah satu orang mungkin yang dibukakan jalannya mungkin oleh Coach Gibi mungkin ya Wit ya.
Band juga jadi mayoret dan juga penari remo. Menurut saya itu membuat saya buat membanggakan.
Relief because of removing the pain that I was.
Aku kan ngelewatin banyak pertandingan, banyak kalah segala macem gitu.
Hukum Tuhan yang termasuk dalamnya hukum kesehatan.
Penyakit ini disebabkan oleh kadar gula tinggi yang bersifat kronik dan jangka panjang.
Namun seiring berjalannya waktu, pembeli produk limbah ban ini menurun.
Karena itu kami melihat yang disebut sebagai promotif, preventif, kuratif ini harus seimbang.
Madu mongso, tapi ntar harus tambahan lagi sama gula aren lah.
Nggak akan di Among Rogo. Kalau nggak di UGM.
Mas Mark, jadi kalau menurut
Swedia dan juga negara lain yang memiliki nilai-nilai yang sama. So I think that's an important thing. I think everybody agrees.
Keluar rumah mainnya sama si Dudung.
Namun diakui masih ada sejumlah hal yang menjadi tantangan bagi sepatu-sepatu olahraga buatan dalam negeri.
Kali ini ia membawa bakpia ke Sumatera sebagai oleh-oleh bagi kerabatnya di sana.
Oh ya. Ini yang udah dikipas sama ibunya yang udah versi benar.
Tidak ada lagi kesalahan-kesalahan yang tidak perlu.
Saya kira kalau misalnya kita bertanya apakah profesi PNS itu masih menjadi primadona atau tidak.
Pihak PT Kereta Api untuk menyimpulkan hal tersebut.
Ada yang mengusulkan purnawirawan tentara.
Akan lebih sering lagi melaksanakan buka puasa bersama seperti itu.
Itu harus mengakumulasikan harga dari pengiriman pertama ke pengiriman kedua.
Namun air yang minim membuat hasil tanamnya tidak maksimal.
Jadi rasanya kita sudah mulai bisa bangkit gitu.
For, and I really believe once you have a love and a passion for a particular thing.
Jadi inilah kekuatan kita, ayo kita menjadi petani-petani muda.
Sama freestyle itu seperti menghujam ataupun kayak takraw.
Jadi memang semua menu kita rata-rata tuh di bawah 500 kalori.
Sudah selesai divingnya di Telaga Samares tadi.
Sudah kita address revisi Permendag 50 2020 ini.
Lu udah bisa ngedang dari kapan, bro?
Kalau dulu dia main tuh bagus sih bagus gitu.
Semoga persidangan hari Jumat semua yang dipanggil mahkamah hadir.
Jadi secara impact follower gue nambah.
Konflik itu nggak bisa dihindari, itu sunatullah, itu fitrah. Gitu.
Sebagai salah satu standar dalam media testing dan tracing deteksi pasien COVID-19 di Indonesia.
Dan sekarang croissant waffle sudah tidak lagi zaman.
Misalnya dari tarian Karonsi.
Jadi orang nanti gini loh.
Namun, mengapa sebagian masyarakat
Beliau suka pergi ke.
Atau emang udahlah hobi aja awalnya atau gimana?
Kini naik transportasi massal di Jakarta menjadi jauh lebih nyaman karena unit armada Jaklingko atau Mikrotrans sudah tersedia.
Nantinya apa yang diajarin dia juga, apa yang diajarin Ko Roni juga saya bisa tularkan ke anak-anak basket yang lainnya.
Selanjutnya dari korporasi dan bursa.
Namun bila dikukus selama 4 jam bisa bertahan seminggu.
Yeah, no, it's I would definitely agree.
Jadi pada orang tua itu justru proporsi kematiannya 30%. Jadi memang jauh lebih tinggi. Ya.
Uniknya lagi, minuman ini disajikan dengan sedotan dari tepung beras yang juga bisa dimakan.
Koperasi dari petani oleh petani dan untuk petani ini juga berfungsi memangkas rantai pasar.
Di bidang registrasi dan identifikasi kendaraan bermotor yang dilakukan.
1 siang. Lu bener-bener harus standby, lu harus ngurusin apa namanya, kontak kameramen, kontak PA, kontak sana sini sana sini.
Atau adakah kemungkinan kedua belah pihak memang berkehendak untuk bertemu dalam satu kelompok tertentu?
Menjaga seorang Sutton yang secara.
Karena saya memilih Jaklingko lebih ada.
Jadi PR kita ini berat ya.
Pantes, maksud gue masih ada yang lebih jago.
Sementara setelahnya pemain dibebaskan untuk melakukan pukulan voli atau tanpa memantul ke lapangan.
Untuk tanggal 5 memang kita ada kerjasama dengan perbankan.
Indonesia pasti akan mendukung.
Nah, di situlah makanan-makanan kue sus itu disajikan.
Tentara dan tentara mengancam semacam itu.
Kami persilakan untuk bertanya kepada calon presiden nomor urut 1 Bapak Anies Baswedan.
Dengan beberapa negara ASEAN.
Puas berkreasi, kami beranjak ke Museum Indonesia yang kini hadir dengan tampilan dan tema baru.
Satu dekade berarti udah hampir 10 tahun ya. Kita lihat bagaimana sebenarnya kita bicara dengan apa itu Belt and Road Initiative dan itu sejarahnya.
Saya bersama Tony menyiapkan santan.
Karena waktu itu kan selain sebelum referendum itu.
Dan itu tidak akan membantu konsumsi, Mas.
Sertaku sepanjang hidupku.

Marilah siapa yang mau.
Prita Hapsari Gosi, perencana keuangan.
Kira-kira dari Mas Tera apa sih buat cabur menembak di Indonesia harapannya?
Oke, Coace, apa saja sebetulnya dampak positif yang bisa dirasakan khususnya oleh sektor ekonomi kreatif dengan adanya KTT World Water Forum ke-10 di Bali ini?
Ya sebetulnya sih kalau yang kita bicara ideal ya.
Perempuan lebih besar dari laki-laki.
Ataupun di Desa Pegayaman di Kecamatan Sukasada, Kabupaten Buleleng, Bali.
Berdasarkan survei Kemenhub pada Maret 2020.
Terus the 4 tahun lalu ya? Itu 4 tahun lalu ya?
Alhamdulillah ini udah sembuh lagi, cuma kayak gini doang.
Ketika mereka kembali ke rumah, mereka melihat tubuh Antonio diangkut oleh tentara pemerintah.
Di tempat-tempat yang dikuasai Rusia, di mana penahanan ini diduga bertujuan untuk mengedukasi politik terhadap anak-anak Ukraina.
Tapi ya itu di atas kertas aja, kita nggak tahu ya besok tiba-tiba.
Sedang menjalankan tugas di tempat lain pada hari pemungutan suara.
Harganya tentu lebih murah dibandingkan yang dijual di Jakarta.
Tapi jangan bayangkan mereka bermain di tanah lapang.
Karena sampai sekarang pun belum bisa, kecuali tadi.
Waktu itu kan Ko Jojo masuk ke tim SM yang boleh Abo bilang kan cukup kuat ya kok ya maksudnya.
Tanpa ada sensitivitas penegak hukum, kepolisian, ya ini tidak akan berjalan. Unit.
Nah, di sini yang harus kita ingatkan secara terus-menerus.
Tetapi kami juga harus tuntut dari penenun.
Tapi ngomongin soal film Yuni ini, apa sebetulnya yang ingin disuarakan dari film ini?
Adalah kita ziarah untuk mendoakan kedua orang tua.
Sehingga nanti treatmentnya benar.
Karena sifatnya yang membuat ketagihan, terdapat juga pasar ilegal.
Kita akan mampu mencapai 30 juta itu.
Sebab pembeli sudah lebih jeli memilih jajanan dengan kualitas rasa dan rupa yang saling melengkapi.
Perjuangannya apa? Anda harus menurunkan pengeluaran Anda.
Kapsalon adalah hidangan asal Belanda yang terdiri dari kentang tumbuk, daging doner, sayur, dan keju.
Karena ada juga penelitian yang mengatakan bertolak belakang ya bahwa isoflavon itu meningkatkan risiko kanker payudara.
Misalnya di stasiun, di transit, di mana mana gitu.
Ada dua poin yang harus saya sampaikan di dalam forum ini.
Berjualan sejenak selama 4 hari.
Kalau saya, rasanya ingin melahap semuanya.
Dengan memperhatikan asupan yang akan dikonsumsi.
Kalau berjasa sih nggak teringat aja, Om.
Di daerah itu harus bergerak terlebih dahulu.
Sehingga sistem-sistem yang sekarang sedang ada itu bisa kita lihat apakah benar-benar mengalami kebocoran dan kita lihat apakah dia benar-benar bisa berjalan baik pada saat ini.
Masing-masing topping ini dihargai 5 sampai 10 ribu rupiah saja.
Nah, maka yang harus dicari tahu solusinya adalah dulu utangnya adalah utang apa.
Dan sebelumnya tidak punya tabungan atau mungkin warisan.
Dan juga mengingat beberapa waktu lalu kita tahu ada bencana besar melanda Turki.
Itunya tali itu kayak kurang kuat.
Fenomena itu sebenarnya ada juga di Indonesia.
Kemudian kan ngadunya juga ke Pak Ganjar juga nanti.
Ini kami melihat bahwa kondisi ini.
Dr. Diki Budiman.
Paling besar di pos Lebaran dan THR.
Buat peternakan rakyat mudah sekali.
Iya, mereka malah kayaknya nggak tahu perilakunya tuh Tertarik mereka memang ya, dan mereka nyaman. Kenapa ya?
Rencananya pada periode tersebut akan ada 22 perjalanan LRT Jabodebek di seluruh rute.
Karena memang kenapa reforma agraria itu sering ditakuti oleh penguasa?

Bagaimana proses pembuatan dan berapa penghasilan pedagang bubur kacang hijau?
Lonjakan kasus ini pun kembali menjadi sentimen penggerak pasar keuangan dalam sepekan ini.
Meski Widi yang kini membela klub Satria Muda tak ikut berlaga bersama Pras pada SEA Games 2022.
Aku Mas Ajir tadi ya, aku makannya dua nasi rawon.
Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.
Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Karena zaman 682 itu kenapa gue pilih?
Saya memilih untuk mundur satu langkah, yaitu membedakan antara bullying dengan ragging.
Yang mungkin ingin memastikan apakah terinfeksi COVID-19 atau tidak.
Sekitar 6 atau 8 orang gitu.
Itu malah menurut gue lumayan banyak sekarang.
Masih ingat nggak misalnya gerakan Triple O dulu di Amerika?
Beraroma mistis dan spiritual demi mengejar cita-cita.
Yang empat ini adalah patoknya.
Anak-anak kembali bersekolah. Nadiem mengungkapkan ada dampak buruk sekolah dari rumah yang selama ini dilakukan saat pandemi. Pemotongan tersebut kepada program-program prioritas kita, ini adalah halaman berikutnya. Mulai dari penurunan capaian belajar, kondisi kognitif atau kemampuan berpikir anak terganggu, Jadi karena PPKM level 1 kemudian
Artinya akses transportasi kereta api terputus ya Mbak Ita?
Kebanyakan sudah beralih fungsi sebagai tempat kos atau warung makanan.
Nah, nanti didalami kepada para korban itu yang ditawarkan apa?
Bang Ari, kita tahu Pulau Kalimantan ini kan salah satu paru-paru dunia ya, karena luas hutannya 40 juta hektar, sekitar 40 juta hektar lah.
Nah, saat melintas, masukkan ke gigi satu agar ada daya dorong.
Janganlah kita didapati sebagai penjaga yang tertidur.
Saya pun mengunjungi salah satu kopitiam.
Menurut pegiat keselamatan berkendara Sony Harisno menyebut,
Hal ini dikaitkan dengan permainan dan aktivitas luar ruangan.
Penting dan memang sangat membantu, dan juga apakah ini merupakan teman atau ancaman bagi keberadaan.
Karena seriesnya sudah naik kelas, Mayfrey.
Hal-hal semacam ini saya kira secara paralel harus diselesaikan.
Peserta mencari cokelat berbentuk telur, permen atau telur asli.
Untuk WhatsApp dan Telegram.
Sebuah situs yang membantu orang.
Bagaimana kemudian awalnya mereka mendapatkan informasi tergiur begitu ya mengenai adanya uang yang bisa didapatkan dengan menjual organ di internet dan bagaimana mereka kemudian menyusun skenario?
Karena Jerry Umbas menyampaikan atau menuliskan atensinya dari tempat ini ya.
Nah, mudah-mudahan dengan pola baru pada tahun ini dengan screening kesehatan terlebih dahulu.
Ini kan ada peningkatan dari peran ya posyandu. Ke puskesmas kalau seperti apa?
Yeah. So we train with Rico Hantono every morning.
Apa yang saya rasain ketika pakai sandal gitu, itu postur lari kita, ya postur lari saya itu lebih natural sih.
Tidak ada penanganan spesifik terkait dengan sleep paralysis yang jarang terjadi.
Sebenarnya natural aja sih ya. Sebenarnya natural kalau lo.
Maka mereka dengan mudah berjualan ke kota lain.
Itu tadi permasalahannya adalah Coach Shin Tae-yong tentunya pasti akan mengambil pemain-pemain terbaik yang ada di Indonesia.
Kalau perayaan Imlek sendiri ini semua anak-anak ke rumah.
Ini yang nanti disebut dengan kiblat papat kalimo pancer.
Kita kirim secara gelondongan ya gitu ya.
Bahwa Anda tidak pantas untuk surga.
Sebagai capaian dari Surabaya.
Mungkin sekitar 5 juta rupiah ya saat ini.
Akan sangat merugikan dan menghambat kinerja mereka.
Yang sepertinya memberikan legalitas terhadap hal ini agak sedikit sumir ya.
JAD sebelumnya diketahui ikut terlibat dengan aksi serupa, yakni pengeboman gereja di Jolo, Filipina tahun 2009.
Yang kemungkinan akan mengalami banjirop di pesisir Jawa Timur.
Kayak kemarin mau ikut yang di WTA 500 Tokyo.
Kita akan sampaikan kepada masyarakat aplikasinya kalau memang kita sudah melalui.
Jadi kita akan buka di Kitab Lukas sekarang pasal kelima, ayat 31 sampai 35.
Di tempat ini, kita akan belajar tentang bagaimana menambah cuan dengan memelihara beberapa binatang seperti sugar glider, landak mini, dan juga lobster air tawar.
Maka ya sudah barang tentu itu.
Jadi buat gue yang paling berkesan episode 8 itu.
Pas 9 bulan, pas ini.
Dan saat dia berbaring bersembunyi dengan anak-anaknya, Jaslyn bertanya-tanya, apakah suaminya akan selamat?
Karena kan Stapak juga nggak memperpanjang.
Apalagi berdasarkan satu kali kesempatan debat yang tidak resmi bukan versi KPU itu.
Ini kadang radang tenggorokan sering, terus leher cepat keringatan, tubuh keringatan.
Menu fast food sehat rata-rata diminati oleh kaum muda.
Kita merangkul yang berminat juga pickleball dari banyak tempat.
Kalau nggak salah ya. Ada ngupload baju apa lama, iya jersey juga ya kalau nggak salah. Bukan itu kayaknya deh.
Mengurangi konsumsi produk pertanian tradisional seperti daging sapi dan ayam.
Bukan kita ngambil ke pabrik, bukan ini.
Ibu rumah tangga ini sudah lebih dari 4 tahun.
Memberikan terang kepada mereka yang berada di sekeliling kita.
There's been close work between the health-led response teams that
Kita juga sudah kerjasama dengan Google untuk jalan-jalan fungsional juga sudah ada di Google nanti.
Dibatalkan. Penyelenggara acara mengatakan bahwa mereka membuat keputusan setelah perusahaan-perusahaan Rusia yang akan ambil bagian diberi sanksi.
Terus udah gitu berita tentang Seperti Dendam dan juga Yuni juga bisa ngasih semangat yang baru semoga gitu buat teman-teman semua.
Dan festival musik di daerah Anda.
Mereka tidak berkesempatan menyaksikannya langsung dalam stadion.
Para ahli mengatakan Bendungan Warragamba yang berfungsi sebagai waduk utama Sydney.
Dan nyeri saraf sejak awal usia 20-an.
Di saat terjadi gejolak, krisis, justru harga komoditas meningkat ya.
Tetapi manusia dapat menemukan berbagai cara untuk mengurangi risiko bencana dan menyelamatkan nyawa.
Minuman kelapa kini seolah menggeser tren es kopi susu dan teh susu boba.
Atau mungkin para konten kreator tidak lagi berkarya.
Alhamdulillah baik. Selamat sore waktu Texas, Amerika.
Dulu kematian ibu itu paling besar.
Nah, sekarang nih orang kan.
Sebuah perusahaan bioteknologi di London kini berfokus pada pembuatan lemak hasil budidaya.
Mereka telah merombak Tauratmu.
Jadi tak mengherankan bila masa kampanye seperti ini.
Dan segi bahan juga kita emang developnya itu berulang-ulang, Mas.
Lenyaplah, jangan pandang dunia yang penuh dosa, jangan tidur.
Yakni Nasdem, PKS, dan juga PKB.
Itu tanggal 30 Juni.
Ya, untuk versi ini, music arrangernya oleh Saudara David Suhartoyo dengan iringan Salemba School Ensemble.
Hingga telur puyuh bermunculan dari dalam bakso besar ini.
Bagaimana ini selama ini tantangan terbesar dalam melakukan konservasi di Indonesia?
Apa sih yang membuat Dila milih tenis gitu?
Ya. Sampai tembus ini ya.
Memanggil nama-nama yang lebih senior.
Bukan hanya topping jengkol, daging cincang serta tetelan sapinya membuat kedai yang dikelola secara turun-temurun ini terus diburu.
Karena mereka meyakini bahwa tanah Palestina ini merupakan.
Aku cuma hadir ke acara ini, yaitu Jakarta Warehouse Project.
Pekerjaannya dengan baik. Oke, Mas Reza, kalau tadi.
Di beberapa kasus crowd crush sama stampede itu.
Alam telah memiliki mekanisme yang bekerja sejak lama, bahkan sebelum manusia hidup di bumi. Ilmu pengetahuan sejauh ini belum mampu memprediksi kapan gempa besar terjadi.
Dalam sehari, produksi tahu potong di pabrik modern bisa menghasilkan kurang lebih 2.400 potong dengan harga jual satuan Rp500.
Mulai dari terluka karena terkena benda tajam.
Tapi kalau udah main di lapangan dia bakal.
Sayang sekali. Belum lagi kanker, mungkin takut juga kita keriput segala macem gitu kan.
Kalau cabur menembak ada yang individu, bola individu main langsung.
Turun tangan SMA 11 ke Unpad, ke jurusan perikanan.
Surya bercerita dirinya memperoleh keuntungan bersih 5 hingga 8 juta rupiah per bulan dari hotel reptil saja.
Mereka bahkan untuk saya sempat tanya ke pengelola apartemen atau ke pemerintah di Beijing lokal gitu, mereka bilang masih belum tahu kapan.
Bukan ya. Soalnya kita nggak se-edgy itu Mas ya. Oke.
Mungkin orang zaman dulu akan bilang,
Mulai dari perkawinan yang tidak dicatatkan, warga yang tidak menempuh pendidikan formal, hingga mata pencaharian petani tradisional.
Jadi anak-anak rambutnya setiap hari alhamdulillah ada, tumbuh-tumbuh terus.
Jadi kita tetap melihat bahwa PPKM adalah kunci yang cukup efektif.
Biarpun mereka bilang antar masuk ke lorong itu, kami antar.
Untuk memperlambat terjadinya katarak, dianjurkan untuk melakukan gaya hidup yang sehat.
Ya, Coach Sintayong memberi apa namanya melakukan kebebasan untuk mengambil pemain-pemain tersebut.
Karena memang baik dari awak media dan juga pihak petugas kepolisian sudah mengerahkan para petugasnya untuk mengatur lalu lintas.
Oh, lu berarti sekarang PON gimana nih? Lu tahun depan masih masuk dong umur lu atau gimana? Iya.
Banjir, hujan es, longsor, dan puting beliung diperkenalkan oleh Remainar Wiyoga Putri.
Dan itu bisa terlaksana pas aku masih jadi pemain gitu, jadi itu udah salah satu goal lah.
Yang sebesar-besarnya kepada tim pengendali inflasi.
Mas Arya dan juga teman-teman Indonesia, wish us luck ya.
Dan mendapatkan manfaat yang sebesar-besarnya.
Kalau diperhatikan baik-baik, secara umum saya ingin mengatakan mahkamah telah menghidupkan optimisme.
Sementara itu, Nur Ali, pemilik reparasi optimis penghasilannya akan meningkat.
Jadi, konsumsi gula itu tidak buruk.
Going forward, we would expect these things to be a lot more transparent.
Penelitian lebih lanjut nih ya, itu dikaitkan dengan adanya resiko untuk penyakit-penyakit kardiovaskular.
Gitu. Waduh. Kalau Sarah kan.
Kalau benar-benar dari bawah begini,
Ya? Eh, Setelah 3 tahun.
Nah, kalau coach Stefanowski sendiri baru datang kan minggu lalu atau gimana sih kok?
Sebab itu, hendaklah kamu juga siap sedia, karena Anak Manusia datang pada saat yang tidak kamu duga.
Bersama dengan saya, Eugenia dari PPIA Macquarie University. Halo.
Selain itu, sejumlah stand unjuk gigi menyajikan kopi siap teguk secara gratis.
Kementerian Komunikasi dan Informatika bahwa Undang-Undang ITE yang tadinya dibuat
Saat ini saya sudah bersama Rinku Viceroy, seorang pesulap profesional yang akan mengajak Anda.
Tadi kan juga Pak Alex mengatakan tempat wisata ini juga bisa menjadi indikasi kegembiraan orang.
Berlayar terus terus jalan gitu.
Nah, di sini nanti kami juga akan menempatkan.
Ya, ini adalah salah satu produk jamu unggulan di warung Jamu Ginggang yang ada di kawasan Pakualaman, Yogyakarta.
Alhamdulillah Bu, Mbak Dea, alhamdulillah sehat. 18 jam kita puasa ya.
Jadi dan tempat ini kan memang Queen Victoria Market banyak dikunjungi juga oleh orang-orang lokal di sini.
Saat ini ia tinggal bersama orang tua dari temannya.
Ya. Terima kasih Ibu Rima atas wawancaranya.
Gue nggak peduli gue keberapa, yang penting gue di depan cewek itu.
Kemudian hewan langka yang boleh dimanfaatkan dari penangkaran merupakan kategori F2.
Jadi pencemarnya tersebut malah yang digunakan sebagai pelarutnya.
Apalagi di jalan-jalan protokolnya ini memang sudah diperlebar, trotoarnya sudah direvitalisasi.
Car Free Day itu memang dibutuhkan sama masyarakat.
Kita melakukan perencanaan dengan stressing kepada hal tersebut.
Dan jika memang Anda buru-buru, Anda ingin pulang kampung lebih cepat,
Jadi kan banyak anak basket tuh.
Nah sekarang kalau misalnya orang awam pengen mulai latihan nembak, anaknya pengen, anak gue nih, ah, lu latihan nembak aja lu. Pengen mencoba juga, iya. Iya.
Jadi harus diperhatikan juga dari makanannya, Mas.
Kalau emang lebih jago ya udahlah nggak apa-apa lah. Nah kayak gitu. Gue
Mungkin harusnya keluarga tersebut keduanya bekerja, tetapi hanya salah satu.
Year olds or our school aged children.
Nanti jadi peraturannya 75 orang boleh berkumpul.
Kursi itu kita beli dari UK.
Anda melihat seperti apa? Ada perubahan karakter atau sosok dari seorang Prabowo?
Kalau minum enggak, masak enggak.
Uniknya, media yang digunakan bisa dibilang ramah lingkungan.
Itu perlu dua kali pemberian.
Should also look to the ATO.
Yang menjadi jalur tengkoraknya pejalan kaki di ibu kota.
dia nyoba balap terserah dia mau jadi pembalap atau enggak itu lihat nanti lah
Maka dengan cara itu nanti ini juga yang akan kita manfaatkan untuk bisa melakukan.
Atau dikenal dengan sedulur sikep yang tersebar di Kabupaten Blora, Grobogan, Pati, Kudus, Jawa Tengah.
Jadi memang poinnya adalah bagaimana mengurangi emisi buangan dari pembangkit listrik.
Konflik di sana yang pada akhirnya berakhir.
Atau budaya kedua negara ini.
Dalam sidang kabinet tersebut, Presiden Jokowi mengatakan,
Nah, secara besar-besaran dia pindah ke 3 kilo.
Ini fundamental ekonomi kita benar-benar di-challenge untuk terus bisa tetap mempertahankan momentum pemulihan ekonomi di masa pandemi ini.
Jadi kalau ini dikombinasikan dan ini.
Saya berkumpul dengan anak-anak sedulur Sikep yang ada di Omah Kendeng.
Dan istri sehari-hari pun memasak di luar rumah. Pernah terbersit untuk keluar dari kampung ini.
Dijual seharga Rp10.000 saja.
Karena strukturnya tidak sekuat bata konvensional atau dinding semen konvensional.
Karena bagaimanapun apa yang ditanam oleh teman-teman sedulur petani.
Mengaku merasa beruntung dapat selamat.
Iya, Maggie, kami dari awak media di istana sudah menyiapkan sejumlah ruangan khusus.
Gitu, boleh dibilang seperti itu.
Tapi jangan masuk sampai masuk begitu.
Tapi karena pandemi tahun lalu itu ditiadakan.
Kalau kita setiap orang berobat ke luar negeri kan berarti ada inilah yang.
Setuju dalam artian ya berarti ini diadopsikan.
Kecepatan, ketinggian, dan lain-lain.
Seperti es kopi dan milk tea yang menurutnya kurang sehat.
Saat si pemilik harus pergi keluar kota misalnya, si pemilik akan mencarikan tempat penitipan terbaik bagi hewan peliharaannya.
Saudara pendengar yang setia Radio Advent Suara Pengharapan.
Nah, kalau di Korea Selatan ini juga menjadi kebiasaan.
Hingga rujak es krim yang banyak diburu pengunjung.
Jadi solar yang dipakai di tambang sekarang itu udah campurannya 40% loh biodiesel ya.
Masalahnya adalah ada dugaan keterlibatan presiden.
Dan itu profiling yang menarik menurut saya karena sama.
Seperti yang dilaporkan oleh Greg Diet berikut ini.
Apa sih konteks kompetisi ini? Untuk apa sih kompetisi ini?
Lebih sejahtera mana kemudian live streaming kah atau konser yang sekarang lagi marak?
Masa negeri ini mau dirusak dengan laporan-laporan kampungan seperti itu?
Karena sumber daya manusianya juga berasal dari institusi yang bersangkutan.
Itu harus betul betul diseleksi dengan baik.
Karena kalian gak bakal nyesel buat datang ke acara ini.
Karena kita lihat ini juga situasi semakin mengerikan ya di Gaza.
Terus nanti kalau ada beberapa minggu off.
Nah, ini Indonesia harus kita bersyukur punya batu bara ya.
Guyuran sambal kental di setiap mangkuk berisikan bakso jengkol ini membuat tergiur untuk disantap.

Laser adalah alat dengan gelombang cahaya tertentu.
Cuman tadi pada saat di jalan besar atau jalan raya seperti ini kayak agak-agak ngeri saat harus berdampingan dengan kendaraan yang lebih besar kayak mobil ataupun motor-motor lain.
Seolah olah tidak mendukung buruh.
Bukannya mepet-mepet ya, karena kalau di sini tuh mepet-mepet.
Penting berdasarkan ekosistem yang sehat.
Makanan yang ada di pasar sini, ini lontong lodeh nangka muda, sederhana, rasanya sangat homey ya.
Suasana saat ini, kondisi saat ini.
Petani memerlukan biaya investasi antara 25 hingga 35 juta rupiah.
Satu orang tua, satu negara.
Ketika melatih pasukan pengibar bendera Parepare, Sulawesi Selatan.
Yakni Pekan Olahraga Nasional ke-21 di Aceh dan Sumatera Utara.
Tercatat sudah 98 anak yang kecanduan gawai dirawat selama pandemi COVID-19.
Sehingga jangan main-main dalam hal melawan COVID-19 yang ada di Indonesia ini.
Ini menandakan ada sejumlah alasan mengapa pada saat itu pemerintah memutuskan.
Mulai dari pemerintah, sarana dan prasarana pendukung, dan masyarakat umum. Ghea Klarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Kita lihat kasur, terutama itu terlihat bersih.
Atau orang asing yang di tempat kediamanmu.
Kayak main di sepak bola gitu kan.
Itu event pertama kan apa divisi ya?
Yaitu jikalau kita menuruti perintah-perintahnya.
Untuk membuktikan bahwa bansos itu memiliki efek elektoral.
Oke, kalau untuk beban puskesmas.
Yang pertama, faktor literasi digital.
Acara ini diharapkan bisa membantu mempromosikan destinasi wisata unggulan yang ada di Banyuwangi.
Dan setelah beberapa saat mencoba prosesnya, akhirnya tempat sampah dari limbah ban bekas ini jadi.
Kalau di sini ada dishub, di situ ada polisi, pernah ditegur nggak Pak?
Dari 100 sekian orang itu yang mengundurkan.
Seger, enak, kayak bikin nyegerin, terus harganya juga worth it gitu.
Dengan makan yang enak-enak enak. Nah, biar kuat menghadapi kenyataan, pagi-pagi begini Cak Ganjar.
Awalnya kita semuanya main Apollo, ya.
Terus kalau orang-orang sekitar juga kayaknya nggak ada yang ngomong kayak gitu sih.
Apa ini merupakan portal berita.
Oh ya, evakuasi sudah mulai bisa dijalankan.
Kalau Ortus 8 memilih memproduksi sepatu olahraga dengan kisaran harga 499 hingga 999 ribu rupiah.
Kemudian diputuskan lagi impor 1,6 juta ton.
Dan itu tidak ada gitu. Nah, tadinya.
Meski demikian, kedua orang tua Prastawa berpesan agar kemenangan itu bukan jadi pencapaian terakhirnya.
Sih katanya. Nanti.
Lalu diikat dengan tali untuk melindungi dari potensi tercecer.
Dengan kepedulian kita semua.
Jadi mereka memang benar-benar kayak ada yang memang bekerja dan bisa bekerja dari rumah sehingga mereka tetap memperoleh penghasilan.
Tersisa, utamanya di wilayah Kecamatan Semarang Utara, Kecamatan Gayamsari, Kecamatan Genuk, dan
Jadi masyarakat kampung ini menjadi pelaku industri pariwisatanya itu sendiri.
Ini seperti setiap kebohongan yang terucap membangun jeruji penjara di sekitar Anda.
Terkait dengan aliran dana yang diduga dari hasil kejahatan saudara DS.
Daerah berstatus zona merah, 22 oranye, dan 1 kabupaten kuning.
Jadi kalau ingin menjadi mengabdikan diri di keraton,
Badan POM tidak bisa melakukan pengawasan selama tidak ada standarnya yang harus diacu.
Karena hukum-hukum fisika belum bisa begitu ya menjelaskan apa yang terjadi di dalam situ.
Ekonomi Tiongkok di 2022 hingga 2023 itu mencapai 6,2%.
Berbeda topiknya dengan yang tadi mengenai hal yang tadi sebenarnya sudah disinggung ya.
Baru dilerai sama si saudara Sen gitu.
Bisa meledak saat dioplos atau bisa juga meledak pada saat dipakai.
Gitu. Benar, benar. Mantap, mantap.
Kita akan lihat juga selanjutnya apa ya kira-kira yang harus dipersiapkan.
Tapi menghormati ya lingkungan mereka.
Sehingga mudah mudahan pertumbuhannya tetap terjaga ya.
Dan bicara soal olahraga, teknologi saat ini juga memungkinkan smartphone Anda.
Gak masuk masuk, pas gue liat, ah cewek. Nah, iya kan?
Sebelum transportasi berbasis daring populer seperti saat ini,
Nur Hadi, dengan status yang masih dinamis seperti sekarang, tapi kemudian di sisi lain banyak juga warga yang kembali ke rumah mereka.
Dan juga tentu penting perlindungan dengan apa di kulit ya.
Di tanggal 3 itu di Sabtu.

Salah satu tempat budidaya ikan bawal yang menyediakan ikan dengan ukuran siap konsumsi untuk wilayah Jabodetabek.
Tidak boleh dianggap sebagai isu kecil.
Lubang hitam itu bisa dibayangkan ya bentuknya spherical ya, seperti bola begitu.
Pastiin kalian bakal datang dan nikmatin semua acara yang ada dari performance dan pojok budaya.
Yang akan diangkut ke bos besar penadah motor.
Berdasarkan survei yang Polmark kemarin itu. Gitu ya. Oke.
Pada dasarnya kondisi KDRT ini adalah kondisi yang tidak simpel ya.
Dan mencegah sakit dengan gejala berat hingga 90%.
Menurut saya argumen Profesor Mahfud MD meskipun terlambat.
Program stabilisasi pasokan dan juga harga pangan.
Soalnya si Mario Davidson kan masuk uph.
Elemen penting untuk bertransaksi adalah Smart Chain Binance.
Mm-mm.
Mungkin ke Asia yang level-level ITF. Iya.
Lu percaya nggak? Gue sama Gofar adalah dua orang yang dikasih langsung jabatan OSIS dari kepala sekolah tanpa harus ikut penataran OSIS.
Wacana ini membuat Pertamina batal mengumumkan rencana penyesuaian harga yang dijadwalkan pada 1 Januari 2022.
Kemudian yang berkaitan yang kedua berkaitan dengan ekspektasi.
Saya kira tidak ada masalah yang punya diabetes.
Untuk tur dan sebagainya itu.
Karena industrinya, ekonominya growing.
Mengirimkan surat ke alamat Radio Advent Suara Pengharapan, PO Box 8090 Jakarta, 12810 Indonesia.
Jadi ke depannya itu yang menjadi salah satu fokus.
Targetnya kan untuk PON tahun depan. Kan harusnya tahun ini ya diundur ya jadi tahun depan.
Setelah 15 jam lebih dikukus, barulah kue keranjang ini diangkat dari kukusan, didiamkan, kemudian diberi label dan dikemas.
Semua benda dalam rumah goa memiliki nilai sentimental.
Tapi ya satu sisi jadi.
Setiap kabel dapat mengeluarkan daya maksimal hingga 75.000 kWh.
Ya enak buat bikin konten, menyenangkan.
Gue ngerasa oke, gue pernah ngelewatin ini juga gitu.
Untuk beberapa kelompok di masyarakat kita.
Apresiasi ya usahanya untuk ke sana gitu.
Agak sulit melihat Eli setelah cedera ya.
Tahunya tahu kalau di Jawa Barat pakainya tahu kuning.
Kuliner, traveling atau pengalaman, dan juga berbelanja barang items yang memang bisa kita pegang.
Iya, Puspa, Heranov, boleh Anda lihat sendiri di belakang saya bahwa sekarang memang bisa dibilang adalah selebrasi setelah mereka tadi melakukan tugas utama mereka.
Pas saat penggantian spray ya, seminggu sekali gitu.
pemilik pam jaya pak jaya
Ada sejumlah aspek yang dipenuhi pembuat sehingga memberi nilai tambah pada jajanan tradisional.
Tetapi ketika ditelan, rasanya berubah menjadi manis.
Kayak kita barengan yuk masuk IBL juga.
Tapi dengan style yang tidak dokumenter itu.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Bayar dana reklamasi pasca tambang.
Di lidah itu lembut, tapi kenyal gitu ya.
Anda boleh menghubungi kami dengan mengirimkan surat.
Buat daerah itu level 4, level 3, sampai level 0 ya.
Tapi kebetulan Indonesia kan butuhnya kalau heboh atau viral.
Iya, tapi sebenarnya kan kayak waktu itu belum ada.
Kayak, kenapa gue nggak milih kampus yang ada basketnya ya, sempat ada mikir kayak gitu juga sih waktu itu. Nah, itu.
Jadi perbedaan mendasar antara FOMO dan YOLO adalah tekanannya.
lalu kalau misalnya nanti diturunkan pak apakah itu bisa berpeluang untuk mengganggu stabilitas pangan kesediaan pangan di indonesia
Anak yang penampilannya biasa-biasa saja terhadap anak yang penampilannya berbeda.
Jadi inilah kondisi-kondisi yang tentunya menambah peningkatan tadi.
Pertama adalah membuat adonan.
Dan ini kan problem supporter kita.
Terus gudeg juga enak.
Agar bisa menjalankan tujuan mulianya menjadi bidan di kawasan suku Baduy.
Sementara untuk soto bambu, meskipun cara pembuatannya sama seperti meracik soto pada umumnya,
Dibarengi dengan kangkung sama tauge saja, udah itu kita siram dengan saus, itu ada rasa manis, asam, dan
Kalau dia ada kelainan di dalam kehamilannya.
Akan membahas sejumlah rentetan polemik dan peristiwa yang menyertainya bersama saya, Sorta Tobing. Untuk episode ini, kita sudah bersama editor
Diduga, kasih yang kekal selamanya.
Sebuah kelompok peneliti properti yang dipimpin oleh Ken Lardner.
Sedikit. Itu adalah kekuatan rahmat dari Tuhan sendiri, bukan kekuatan manusia.
Dan karena perubahan cuaca ini, para warga Turki juga memiliki.
Apakah ini artinya memang masyarakat sebenarnya sudah mengerti?
Secara nggak langsung ya tim tim dari bawah.
Kemudian ini petunjuk mesin yang tadi saya sampaikan.
Tingkat petani akan jatuh.
Melihat kemudian reaksi dari netizen.
Kau bimbang tak menentu.
Mendapatkan kembali tambahan vaksin.
Nah, itu dia tuh. Eh, tapi.
Maksudnya join untuk bareng satu media gitu?
Jadi arah Cipularang itu mulai 72.
Yang benar benar tulus dari warga begitu atau justru dari buzzer itu sendiri ya?
Banyak ternyata pembalap-pembalap cewek yang pas dia udah gede baru dia pengen.
Kita mesti tahu benar-benar itu madunya dari mana.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Gurih atau bubur ayam Bandung.
Yang nggak penting juga dibeli.
Karena kan emang sekarang angkot yang ini sebenarnya angkot yang di-upgrade dari yang sebelumnya ya.
Seperti yang saya tahu bahwa hal itu sangat menyakitkan dia.
Saya tahu bahwa beberapa dari Anda mungkin sudah sangat terluka.
Kalau dari rangkaian turnamen yang diikutin.
Menghubungi Mas Bagus dan rekan-rekan paranormal yang lain.
Ketika hujan, ada perubahan pada lingkungan.
Bagaimana? Dari tampilan saja sudah menggugah selera, bukan?
Jadi cuma senyum-senyum aja gitu. Kegap dah jadinya kan. Iya.
Di sekolah menembak itu disediain semua Om.
Apalagi saat ini 6 bulan terakhir ini HPP, harga pembelian pemerintah.
Anda tidak bisa menyeberang ke arah rest area berada di sebelah kiri.
Kemudian mereka menurunkannya dalam bentuk jas tuh.
Jadi sekarang kita ketemu lagi di Getaway berikutnya.
Rumah sakit Indonesia sudah sangat kritis dari segi fuel.
Melonjaknya sejumlah komoditas imbas naiknya harga BBM diakui para pembeli agar lebih bijak menyikapi fenomena ini.
Nah, ini sama dengan akhir tahun 2018.
Konon menurut tetua adat Desa Kecicang Islam,
Artinya apa? 46 ribu ton ini jauh di atas ambang minimal stok aman di Pasar Induk Cipinang.
Lu pengen nggak untuk main di profesional gitu kan.
Apalagi ketika saya simak pemberitaan di media massa.
Selain itu, saya pun memesan nasi hainan dengan topping bebek packing panggang.

Udah kayak cinta pada pandangan pertama gitu kan.
Jadi responnya sebenarnya masih pro kontra sekali di sini.
Tapi kalaupun ada di dalam pelarut.
Untuk harga aneka jajanan di sini cukup terjangkau.
Tapi masalah etis tetap akan menjadi isu utama.
Reza mungkin bisa jawab, ketika kalian perform nih secara virtual, feedbacknya gimana selama ini, baik feedback materi ataupun apresiasi?
Sebanyak 38 kali dengan jumlah 180 ton.
Pemerintahan yang baik memerlukan oposisi sebagai penyeimbang.
Maka sebenarnya kita bisa jadikan hal ini sebagai motivasi hidup yang mungkin bisa lebih positif.
Begitu banyak pelanggaran yang terjadi.
Korlantas Polri berencana menggunakan chip pada plat atau tanda nomor kendaraan TNKB.
Berarti gue kalau boleh optimis, ya lu juga pasti akan jadi temen deket gue dan nyambung dengan jokes gue dong.
Ada beberapa tips nih yang bisa Anda ikuti.
Karena memang akan dilaksanakan pada malam hari.
Kalaupun informasi ataupun sesuatu yang berat itu bisa dikemas dengan cara yang lebih menyenangkan.
Subsidi distribusi untuk meringankan beban masyarakat kita.
Sehingga ada validitas yang memang diterima oleh kementerian tersebut.
Oh, kan tema kita kan perubahan sebenarnya.
Kemungkinan dia diterima gitu biasanya ya.
Bedanya sama remuk tadi, ini mungkin lebih sempit kabinnya gitu kan.
Ia berharap akan lebih banyak lagi masyarakat yang memanfaatkan bersepeda demi lingkungan dan dirinya sendiri.
Mulai dari ngintai, terus akhirnya metik gitu atau ngebobol atau nyuri motor ini berapa lama?
Mari kita ingat kembali tema kita.
Maka yang pertama setelah kita melakukan tracing,
Dia di bidangnya berhitung atau bidangnya dia mewarnai, itu sih enggak. Cuman
Misalnya ya kalau ada diet yang apa namanya harus tinggi tinggi lemak, ada diet ketogenik yang saya.
Sama yang sekarang saya lihat kebiasaan itu masih terus ada tuh dari Pak Mahfud.
Mungkin baru-baru ini cukup booming juga gitu ya istilah yang disebut sebagai trauma bonding itu sendiri.
Hal ini untuk mengantisipasi terjadinya.
Inisiatif ini dimaksudkan sebagai disinsentif finansial bagi pemilik properti dan investor.
Di sini banyak makanan, sumber makanannya cukup konsisten.
Burgernya bercampur dengan daging-daging yang ada lemaknya.
Evaluasi terakhir di tahun ini merupakan rekor ya, dalam 10 tahun terakhir ini rekor terendah. Tahun ini kita sampai dengan November kemarin ada di angka 71.
Memang mereka juga sistemnya bagus gitu ya.
Balai Penelitian Tanaman Obat itu milik Kementerian Kesehatan.
Kemanusiaan yang adil dan beradab.
Maka dari itu dihimbau bagi seluruh pengguna jalan untuk selalu menggunakan jalur yang tersedia.
Ya, ini bunker yang terutama adalah untuk penyimpanan makanan, penyimpanan amunisi, dan pengintaian terhadap musuh yang lewat laut.
Itu yang under UNSW biasanya ngasih grant, bantuan.
Kalau untuk tantangannya sebenarnya mereka secara fisik, mentally sama teknik mereka udah luar biasa.
Kekuatannya seperti apa nih Pak Aji?
Treatment. It's very much a family affair.
Kita sudah terhubung dengan WNI yang ada di Prancis, yaitu Ibu Husnul Khotimah.
Proses penyiraman, irigasi, hingga pemupukan bisa dijadwalkan melalui aplikasi di telepon pintar.
Menarik, gue pengen bahas salah satu yang lu sempet main di SMA IPH kan, berarti masuk IPH kan?
Terus rendah karbo, oke rendah karbo.
Dan juga pada saat mudik, maaf tadi balik ya sebenarnya.
Nggak cuma PSSI ya, kita juga supporter harus punya.
Kekuasaan oligarki yang ditakutkan akan melahirkan banyak kebijakan-kebijakan yang tidak mendukung kesejahteraan rakyat.
Karena emang dari nentuin.
Jualan ikan.
Kali ini kembali bersama saya Avandi Wiradinata, si paling sport 07.
Jadi disajikan dengan cara yang berbeda ya, tidak seperti biasanya.
Tapi so far di timnas gimana nih adaptasi lo nih?
Kayak misalnya lo ikut F1 dari 20 seri lo cuma ikut 10 kan lo nggak serius dong gitu.
Dari studio kami ucapkan selamat mendengarkan.
Dan ke depan apabila nanti perkembangan harga semakin tinggi misalnya.
Yang dilakukan dengan harga bervariasi.
Dari berbagai macam pihak.
Kalau kita lihat data-data 5 tahun terakhir ya.
Pertemuan khusus sebenarnya dengan Pak Erick gitu.
Tentu dia tidak bisa masuk sebagai.
BUMN karya yang akan mungkin boleh jadi menjadi pilihan bagi pemerintah ya.
Atau alasan lain mungkin berkaitan dengan keluarga.
Juga muncul dukungan-dukungan Rusia untuk separatis.
Kecuali seperti yang terjadi di Sumedang saat ini.
Dan saya juga bicara dengan Secretary Blinken ya.
Dan juga kalau misalnya kegiatan berkumpul, mungkin KJRI ingin membuka buka bersama dengan WNI di sana.
Kemudian harus gulung tikar akibat pandemi COVID-19.
Karena dari indukannya juga cacat.
Dipindahkan ke teko yang lebih besar.
Hari ini nggak pakai dasi, langsung ditanya anggarannya ada atau tidak.
Adalah pelopor dalam transisi ini yang didorong oleh pasar kerja yang kuat dan manfaat gaya hidup lainnya.
Gue ditawarin juga di Perbanas.
Keberkahan. Beli, beli. Lu orang bikin kaget gue aja. Mau beli apa lu di toko gue? Ayo mau beli.
Sedang berkomunikasi dengan engineer di darat pada saat sebelum menyalakan mesin.
Sementara untuk dorokdok, setelah kulit melewati perendaman dan dicuci,
Kita kan ada undang-undang.
Sehingga harapannya himbauan ini betul-betul ditaati.
Tapi yang jelas di Kota Tangerang dia lagi cari-cari.
Puslabfor diminta untuk memberikan dukungan.
Ia menyampaikan harapannya agar sang anak bisa kembali bertugas sebagai anggota Polri.
Berbagai bahan dasar potongan kupat atau ketupat dengan tambahan tahu goreng membuat sajian ini disukai berbagai lapisan masyarakat.
Aduh, chef, saya udah langsung lapar, saya langsung makan deh, bawa ke belakang, chef ya.
Namun Ketut Goblek sangat merasakan toleransi beragama di dusun ini.
Kalau ada pertanyaan jangan ditanyain ke kami.
Pantes aja ya rasanya otentik.
Sehingga teksturnya lebih padat dan kental.
Kemudian, dalam satu rumah tidak diperbolehkan ada dua kepala keluarga yang menetap.
Mungkin lebih ke karena perbedaannya gini Kak, kalau misalnya di tahun lalu itu masih ada seperti kayak efek dari COVID sendiri.
Karena kan juga waktu itu kita bahas terkait soal subsidi.
Dirlantas Polda Jatim, Kombes Pol M. Taslim Khairudin bersama Kasat Lantas Polrestabes Surabaya, Jawa Timur dan jajaran lalu lintas meninjau pelaksanaan ujian praktik SIM C menggunakan jalur baru ini pada Selasa.
Tuh, terbuktikan aplikasi pencarian jodoh bisa menjadi salah satu sarana bagi para pencari cinta menemukan pasangan yang didamba.
Kerasa seperti kering, batuk, apalagi kan waktu bulan puasa kita tidak mengkonsumsi minuman ya.
Sehingga manusia memiliki waktu tatap muka.
Dari sisi pengusaha, apakah ini sudah sesuai?
Kak Teki paling harus ngejar fisik sih kali ya.
Jadi di operasi militer juga ada satu titik kita sudah pakai feeling kita sudah.
Kan ini sistemnya di samping pemaparan awal masing-masing ya.
Agar mereka kemudian bisa jauh lebih baik lagi.
Ada tiga catatan kami. Yang pertama, akhirnya nih Jakarta mempunyai rencana induk jalur pejalan kaki.
Olahan betis domba ini disukai pecinta kuliner.
Itu kalau keriput tuh gimana tuh, Mas?
Tapi kebanyakannya memang kalau dari kepulauan tidak bisa tidak mereka udara.
Harga minyak mentah West Texas Intermediate maupun jenis Brent bergerak di kisaran 70 sampai 80 dolar Amerika per barel pada Desember 2022.
Pada Minggu pagi mereka ramai-ramai mencabut tanaman lalu memisahkan kacang tanah dari akar dan batangnya.
Di situ seperti kayak di Sumbawa ini, di Desa Labuhan Jambu terutama.
Tapi musim ini kan berapa, 12 apa 13 kali podium satu dia. Iya sih.
Dan apalagi kalau sekarang ini semua orang rasanya peduli terhadap lingkungan.
Setelah rilis data kuartal 1.
Kita sudah melis obat-obat yang paling banyak by volume, by value.
Buka mulai jam 8 pagi hingga jam 9 malam.
Karena nyatanya Yahudi, Zionis, dan Israel, tiga hal ini merupakan istilah yang berbeda walaupun mereka berkelindan.
Wajar saja, padu padan aroma nasi dicampur bumbu kacang yang khas.
Karena kan bisa saja orang memiliki penyakit-penyakit yang mungkin sebelumnya itu sudah ada.
Nah, kita harus berubah dari segi pola hidup dulu.
Tim Liputan, CNN, Badung, Bali.
Sejak awal Agustus lalu, situs sejarah ini ramai dikunjungi pelajar dan mahasiswa serta masyarakat umum.
Dikutip dari laman detik.com, Wakil Ketua Umum PAN Yandri Susanto mengkritisi usulan Capres 03 Ganjar Pranowo terkait pengguliran hak angket oleh DPR untuk mengusut dugaan kecurangan pemilu 2024.
Karena hari ini sebenarnya mereka juga.
Kita bakal kasih beberapa inovasi lah.
Ini jadi menarik karena di Piala Asia kali ini situasinya kurang lebih sama.
Lokasi tempat kami menjala juga bukan tempat ikan berkumpul.
Kayak zamanku nih, aku nih, waktu persiapan Olimpik aja aku latihan bisa 4 kali loh.
Ya, Anda tak salah lihat, bukan disajikan dengan nasi.
Migran, pengangguran, dan penyandang disabilitas lebih rentan hidup dalam kemiskinan.
Dia sampai di atas permukaan kulit kita.
Keterlambatan pengosongan lambung, adanya gangguan peregangan lambung, gangguan penampungan lambung.
Tersebut sudah bisa menjadi bukti kuat dalam KDRT.
Di dalam laki-laki wajib memakai busana peranakan dalam kesehariannya di keraton.
Iya, apalagi susah mendapatkan makanan untuk sahur dan juga berbuka di sana.
Pernyataan yang dikeluarkan oleh pemerintah Indonesia pun.
Awal November ini cocok sekali.
Warga Kampung Praijing mengaku senang bisa memperoleh penghasilan tambahan.
Kalau penerimanya membutuhkan bulan ini, ya diberi bulan ini.
Tapi kalau beli baru, itu kemarin ya kan KCI menandatangani kontrak dengan Inka untuk pembelian baru 16 trainset, Mas.
Baik, jadi tips dari saya yang paling pertama adalah pahami dulu sebetulnya bagaimana kemampuan finansial kita masing-masing.
Tapi ketertarikan terutama dengan teman-teman.

Mulai dari bahaya terkena batang tebu yang bisa melukai kaki.
Konsumsi rumah tangga sebetulnya masih bisa mendorong ya.
Yang kebetulan di sini menjadi korban.
Nah, pertama kali lo turun di sirkuit gitu.
Karena mendukung mereka kegiatan di lapangan nanti pada saat siang hari.
Jadi sebenarnya hal ini bukan sesuatu yang tabu dan sudah dilakukan soal penelitian ini.
Well, obviously the tax office does the best job it can in ensuring that people are complying with the tax system, but trying to provide as much information.
Kemudian juga bahkan benang dan juga sejumlah kebutuhan fashion juga seperti itu.
And the Australian public expects.
Harus banget ngeliatin mixtape-nya, Bu, sebelumnya ya. Yoi. Kok, tapi by the way kita balik lagi ke ini ya, ke SMA itu pas lagi ditawarin. Ya.
Tapi sebelum menentukan pilihan,
Yang hingga saat ini masih dilestarikan.
Dan COVID juga sudah terkendali, relatif terkendali, walaupun kita tetap harus waspada ya.
Bagi anak usia 6 hingga 11 tahun secara bertahap.
Kemudian Kecamatan Mangkang karena Kali Plumbon juga meluap, tapi sebenarnya sekarang sudah surut.
Habis itu kebetulan juga masuk gitu kan.
Tetapi Badan Pangan Nasional ditugaskan oleh Pak Presiden menjaga harmonisasi.
Yang menjadi cirinya adalah daging garing.
Berlari tanpa alas kaki juga dapat meminimalisasi posisi atau form berlari.
Terkait dengan permintaannya untuk bertemu dengan pimpinan di rapat pimpinan yang sebenarnya hari ini sedang digelar di kantor MUI Jakarta Pusat.
まあそうですね、本当に奇跡しか言いようがない。
Oke, jadi bentuk kartu KTP itu adalah bentuk keberlanjutan dari program kartu-kartunya Pak Jokowi gitu maksudnya.
Gitu kan. Nah, ada wasit bagi hasil.
Pengalaman bekerja dengan Ruli maupun Syabarabot.
Ya, Papua juga semuanya bangga ya.
Ya di situ gue nyari portfolio gitu kan.
Saat itu, dokter kandungannya meminta Egit mengubah pola konsumsi makan.
Pembatalan daripada Undang-Undang Cipta Kerja Omnibus Law.
Sebagai kandang bagi 9 ekor kuda yang dipelihara.
Darmawan menyebut bahwa tahun depan
Sebetulnya kamu semifinal mainnya bagus.
Ekonom senior dari PropTrack, Angus Moore, mengatakan.
Bisa. Kenapa? Karena wasit yang memimpinnya.
Negara-negara lain belum ada yang ngetop gitu kan.
Laura mengalami kecelakaan fatal bersama kekasihnya Gaga Muhammad dan menyebabkan Laura mengalami kelumpuhan.
Kini hampir 30 tahun usia Andakara Prastawa.
Kesehatan ini berbasis digital.
Saya bertanya sambil ditemani Kanit Reskrim.
Kan lu dari Bekasi ke Senayan ya.
Berarti nggak mungkin Cak Imin dikriminalisasi ataupun akhirnya.
Serta intoleransi khususnya bagi anak anak muda.
Karena penting juga itu nentuin bisa apa ya, kayak ngasih persepsi waktu gitu, kayak ngasih persepsi waktu.
Martabak manis sih enak banget.
Sebelum pengambilan foto, petugas akan kembali memverifikasi data KTP elektronik kita melalui scan sidik jari.
Jadi bisa dibayangkan situasinya seperti apa.
Perkembangan penting lainnya dalam bidang kesehatan tahun 2023 adalah permintaan maaf secara formal bagi para korban thalidomide yang masih hidup.
Tapi dengan pendekatan dengan budaya, momentum akulturasi Islam.
Nah, pagi ini tujuan pertama saya ke kedai Nyakli. Kedai yang baru buka 2 tahun ini ada di Jalan
Karena kita punya kekayaan alam ya, batu bara yang merupakan pemberian dari Tuhan ya.
Statistik Australia menunjukkan peningkatan tajam jumlah tunawisma. Data tersebut juga menunjukkan perempuan dan anak-anak serta penduduk asli Australia menanggung beban krisis keterjangkauan perumahan.
Lu jauh juga ya lu latihan ke sis ya?
Sementara para siswa menengah ke atas dituntut untuk sudah mengetahui minat dan bakat masing-masing.
Pemerintah Kota Surabaya memang telah memberikan berbagai pelatihan.
Sekretaris Jenderal NATO Jens Stoltenberg mengatakan aliansi mereka akan memberikan lebih banyak dukungan udara kepada Ukraina.
Apa sih yang membuat dia jadi tahan gempa?
Artinya masih percaya Cak Imin tetap tertinggi nanti.
Heri Trianto mengimbau masyarakat tetap waspada.
Koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin bersama fotojurnalis Probokusartoyo.
Ataupun yang dirasakan lebih ideal.
Oh, menarik, menarik, menarik.
Pendengar, selama pandemi COVID-19, banyak bisnis berhenti menerima uang tunai sebagai bagian dari upaya untuk menghentikan penyebaran.
Saya kurang jelas mendengar suara Anda, cukup putus-putus.
Pada waktu habis panjat tebing, kemudian coba lompat dari tempat sekitar 4 meter.
Untuk kali ini ada berapa kategori itu?
Bu Toel, terima kasih sudah berbincang dengan kami pada sore hari ini.
Satu porsinya seharga Rp22.000.
Termasuk di Jakarta sendiri, ini menjadi wacana yang menarik juga di DKI.
Serangan digital terhadap aktivis anti korupsi.

Ada nih, kita akan coba yang fresh from the wajan.
Nah, ini juga menjadi perhatian.
Di mana pariwisata itu dianggap merusak lingkungan.
Tindakan yang pertama saya jelaskan.
Kami melanjutkan perjalanan ke lokasi lain dengan mobil pribadi Syekh menuju Galangan.
Meskipun jumlah lansianya sekarang lebih dari 45 ribu orang.
Sepanjang 100 km yang melintang dari Jawa Barat hingga ke Jakarta tadi.
Tapi memasaknya terpisah seperti ini.
Ku12 itu kayak udah jago banget gitu.
Dan terjadi lagi, hacker mengklaim adanya kebocoran dan menjual data bagi yang dimiliki oleh warga Indonesia.
Jika setiap hari terdapat 1 hingga 50 helai rambut rontok, hal itu masih tergolong normal.
Namun Munawar Khalil juga memberikan tips agar terhindar dari bahaya korsleting pada kendaraan pribadi kita.
Ya, itu dia, itu dia.
Karena pada akhirnya kan nanti pilihan-pilihan properti yang mungkin disewakan.
Berarti tahun lalu ya, baru tahun lalu dong berarti ya?
Berdasarkan penelitian, terdapat sekitar 700 ribu hingga 1,6 juta penyintas COVID-19 di Amerika.
Nah, itu seiring dengan daya dukung dan daya tampung lingkungan.
Mereka bisa ngecek apakah saya buka pintu atau enggak.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Pertama, kita akan mencampurkan susu coklat ini dengan air panas. Oke. Karena masih panas, nggak bisa.
jika diabdikan kepada Allah.
Kalau ngelihat di tahun 2016 waktu festival lintas genre ini kemudian dihelat sukses sampai dengan 2019.
Kira-kira apa menu sarapan saya?
Yang pertama, batasan usia minimal 12 tahun.
Hal itu telah menyebabkan.
Ini berlaku bagi mereka yang sudah menerima setidaknya satu dosis vaksin COVID.
Banyak guardnya istilahnya.
Movement atau perpindahan akan mengalami sedikit delay.
Ini kayaknya pas PSBB nih makin banyak konten-konten di Instagram nih kayaknya.
Dan akan comply terhadap peraturan ini.
Mengantar anak keduanya untuk vaksinasi COVID-19.
Tapi agak ada sedikit masam-masamnya.
Yang memberikan peringatan dini mengenai peluang bencana hidrometeorologi.
Mas Menteri atau jajarannya bisa mendengarkan.
Lakukan secara bersama-sama seperti ini.
Pak Mansuri, bagaimana ini KPI melihat fenomena kenaikan harga cabai di Kota Bau-Bau yang bahkan menyentuh Rp450.000?
Ada petis, ada sayur, jadi kuahnya berbeda.
Kita juga bisa mengintip model perencanaan ibu kota negara di Kalimantan yang megah dan canggih.
Ya Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Solo, Jawa Tengah.
Jakarta Defensive Driving Consulting menyebut kontraflow paling sulit diatur.
Juru bicara BNPB Abdul Muhari mengatakan,
Harus menjaga orang Kristen.
Sehingga kalau dilibatkan tentu tidak akan maksimal untuk membantu kinerjanya Pak Prabowo dan Mas Gibran ya.
Karena tamu kita hari ini adalah seseorang yang spesial.
Dan tadi ya, perbaikan di dalam pemasukan bahan baku ke depan.
Oke, kalau Weird Genius mungkin bisa diwakili Gerald, harapan di tahun mendatang selain tadi ada Coming Up Project.
Terjadi saat anggota Komisi 6 DPR melakukan rapat dengar pendapat. Tapi gimana pun juga itulah kita tugaskan. Kenapa kita bukan di eksekutif
Kemudian kembali ke Kroya seperti itu.
Sehingga yang bertahan atau yang bertumbuh.
Dalam surga selama-lamanya.
Tapi pertama kali pindah ke Washington State di Bremerton.
Waktu coach Bong juga aku coach Bong waktu pre season aku dapat minute play lumayan.
Dan sedang merancang pasal-pasal yang sebenarnya dalam tanda kutip.
Berarti yang siap sekolahnya itu baru berjumlah 311 ribu lebih.
Pasti kita ada perjuangan di situ.
Tidak hanya tahun ini saja kan.
Karena yang dilindungi, yang diadili adalah persoalan hukum publik.
Bersama ribuan pasien dan dokter di rumah sakit.
Kalau dari ketua umum, ketua-ketua.
Ataupun secara resmi rekomendasi baik itu dari WHO maupun dari ITAGI ya.
Jadi HWPL karena kita adalah.
Sebenarnya saya sempat kemarin tuh minggu lalu latihan pistol.
Supaya tidak terjadi macam-macam.
Atau sekalian buka nih Mas Bram, Mbak Mai ya.
Masuklah ke kontraflow dengan resiko yang akan menanti Anda.
Makanan yang satu ini nyaris digunakan pada semua jenis masakan.
Ada juga juru bicara TKN Prabowo Gibran, Putri Komarudin. Selamat sore, Putri.
Kalau untuk kerja malam di saat Ramadan tuh orderannya lebih banyak, rame.
Setelah itu, tambahkan telur, lalu kembali aduk hingga adonan lembut.
Artinya kita yakin produk UMKM kita sudah punya.
Hasil olahan kopi itu memenuhi pundi-pundi rupiah kelompok petani kopi ini.
Dari luar, lokasinya sih di pinggir jalan raya, tidak masuk ke dalam gang.
Meski nominalnya relatif kecil.
Ya, seperti sudah kami sampaikan sebelumnya.
Dan sangat ya senang, bergembira.
Batik tulis buatan Mbah Sum ini biasanya banyak dipesan oleh sanggar batik.
Mengenai film Mas yang berjudul Monisme ini.
Obesity Strategy, which has been on the table for the
Tidak boleh digulung, dilipat, atau di staples.
Diperbolehkan untuk melepas masker di ruangan terbuka.
Penyumbang terbesar ada di Kabupaten Ogan Komering Ilir berjumlah 700.
Australia Post, Paul Graham, mengatakan jumlah pengiriman paket meningkat secara substansial.
Ceasefire, entah kapan tapi ya.
Ini mah menu sarapan yang benar-benar bisa langsung melek.
Ini sudah kita sebutkan juga di beberapa pernyataan Presiden, Pak Menteri.
Nah, tentunya kalau misalkan sekarang kita sudah sepakat untuk membeli.
Bibit ditambah pakan, ditambah listrik. Nah, itu semuanya itu dikurangi nanti harga jual.
Makanya teman-teman juga pada senang di sini gitu.
Sekali lagi kami menyesalkan kasus yang terjadi.
Ada tiga kriteria warga asing yang diperbolehkan masuk Indonesia.
Kalau batu bara itu kan dibakar untuk pembangkit listrik ya. Betul.
Bahwa mungkin biaya denda atau biaya administrasi.
Cerita sedikit tentang pengalaman gue.
Kenapa canggung? Karena makin dikenal di kompleknya ya. Iya.
Hatiku seperti sungai yang mengalir.
Biasanya sih kadang ada yang kasih 20 ribu, 5 ribu, tergantung dari customer mereka.
Kemudian menganggap orang di luar komunitas kita orang yang tidak benar.
Karena ini kan bulan Ramadan sehingga kami siapkan untuk buka puasa dan sahur.
Ya, maksudnya aku mau garis bawahi dulu, Mas.
Perosotan angin atau slide.
Karena Indonesia itu kan merupakan pengirim jemaah haji yang paling banyak kan itu.
Jadi mereka tuh udah kuliah, ada yang udah lulus kuliah.
Pasangan Prabowo Caimin kemarin itu.
Yang semakin marak dan mengenal lebih dekat pelaku.
Abah masih berupaya bekerja untuk mendapatkan rupiah.
Rasa-rasanya di publik sudah lewat, Pak.
Karena kalau anggapan orang Jawa itu malam Selasa Kliwon dan malam Jumat sebenarnya, Mas, malam Jumat Kliwon.
Korps diplomatik yang ada di Beijing.
Untuk memeluk agama, menjalankannya, itu dijamin semuanya.
Terima kasih Kamila Andini, sutradara film.
Yang perlu dipastikan dari Kompolnas adalah dalam penanganan kasus ini benar-benar sesuai dengan SOP.
Karena Coach Rico juga tinggal dekat dekat SPH di Karawaci.
Agar mewaspadai fenomena alam banjir rob pada musim penghujan seperti saat ini.
Jakarta Utara menjadi wilayah dengan capaian vaksinasi terendah.
Habis itu karirnya naik-naik terus.
Mulai dari urusan perbankan, memesan makanan, belanja barang, hingga ke urusan olahraga.
Dari pengelola apartemen mengajukan untuk mungkin bisa dapat bantuan bahan makanan.
Itu setelah 32 tahun berkonflik dengan ex-HGU.
Kemudian bargaining position mereka juga di depan kreditur juga mungkin bisa menjadi lebih baik lah begitu ya.
Sementara itu, Ketua Umum Pimpinan Pusat PP Muhammadiyah,
Dan Anda mungkin juga curiga.
Ini kayak misalnya orang tiba-tiba ngeruduk Kemang gitu aja.
Seperti Surabaya, Bali, Malang, hingga Jakarta.
Kalau ada survei internal, majukan saja sebagai perbandingan.
Masalah di dunia itu apa? Yang paling susah diginikan.
Jadi ada persaingan di antara penggilingan padi.
Kami tambah 691, jadi untuk apabila memang terlalu lelah.
Target yang kedua adalah cungkring lontong, karena tadi kan jalannya udah cukup lama tuh ya.
Memang idealnya Prof Mahfud menyampaikan secara langsung kepada Presiden Joko Widodo.
Itu kan idenya dari PDI Perjuangan.
Jadi sampai udah profesional pun lapangan ini masih kadang-kadang aku pakai buat conditioning, nembak-nembak.
Mungkin yang satu hal adalah
Nah, yang kedua yang pasti tanpa kita bekerja dengan mitra akan sulit.
Tingkat kelurahan dan desa, tingkat kampung.
Metode pengikatannya pun berbeda-beda untuk setiap warna.
Ngeliat tuh foto main muda sampai tua gitu kan.
Nah, dengan seperti itu munculnya masjid itu menjadi penanda.
Sudah 27 tahun warga Kampung Buwe, Desa Sumberjaya, Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi ini menekuni pekerjaan sebagai penjajah bubur ayam.
Kalau kita kan disediain mes.
Yang terbaru yang dinyatakan bahwa memang ini bocor begitu data milik Kemensos.
Nah, berarti lu besar di Jakarta atau di Ambon?
Wilam Nasution, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.
Plot basic bisa dibilang. Dan sebenarnya saya udah lihat videonya.
Ini ya, ini katanya urat yang ada pagi-pagi. Jadi emang harus ini pagi-pagi kayak begini.
Kecuali ada radio kan, radio cuma suara doang ya.
Balik lagi itu kan udah secara nggak langsung kita udah persiapin di latihan.
Dan cara kita memilih cast itu.
Tujuannya juga kita mengamankan diri untuk sendiri juga orang lain.
Ini jalan Tuhan sih menurut saya sih.
Jangan go-kart, Bang.
Tema HUT ke-51 PDI Perjuangan adalah Satyam Evam Jayate.
Tapi gue juga nggak ada helm gue yang pernah kayak kecelakaan gitu juga ada sih.
Para penderita PTSD mengalami kesulitan tidur seperti insomnia, kilas balik, kecemasan, mimpi buruk depresi, dan apnea tidur.
Apakah lu mikir nih udah mentok banget nih kak? Pas.
Terdapat 3 poin kesimpulan rekomendasi.
Berbuat banyak tim nasionalnya kan.
Baik, terima kasih untuk bahasannya Pak dan penjelasannya.
Siapa tahu kan namanya judi online di Indonesia itu bukan jarang terjadi ya Pak Gatot.
Jumat Agung, Minggu Paskah, dan Senin Paskah.
Middle Risk Match. Ada pertandingan.
Itu artinya sebenarnya masih sangat baik ya dibandingkan dengan negara-negara lain.
Agar didistribusikan ke wilayah-wilayah yang kebutuhannya cukup tinggi.
Indrayani Laksmi, Angga Cita Kesuma, Jakarta.
Alasannya kalau Dodo itu.
Homesick homesick gitu ada lah ya.
Nuclear is the only proven technology which emits zero emissions, which can firm up renewables.
Dan cuma-cuma tadi Anda katakan gratis ya Pak ya?
Harapan kita ke depan, pertanian tidak cuma dinikmati oleh kita, tapi juga anak cucu kita.
Untuk menjaga keamanan keselamatan pasca.
Jadi nanti dia kliknya kalau lebih bagus kalau dia naik ke permukaan dan juga baterainya itu tahan lebih lama.
Atau pembunuhan di luar hukum sesuai dengan pasal 340 tentang pembunuhan berencana.
Berbagai pendekatan terhadap seni suara.
Menurut dokter spesialis gangguan tidur dari Rumah Sakit Umum Mitra Kemayoran,
Nah, di semua aktivitas ini kita memang menginformasikan bahwa tidak boleh, kita boleh melihat dan mengawasi apa sih yang mereka lakukan.
Selamat berjumpa kembali dengan Radio Advent Suara Pengharapan.
Dan kayaknya belum ada tanda-tanda mau selesai ya ini ya.
Penuh misteri, suatu saat akan berakhir.
Yang satu udah bicara data, ini datanya.
Sejumlah anak di bawah umur tengah mendapat penanganan tim medis Rumah Sakit Jiwa Cisarua, Jawa Barat.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.
Apa yang sinkron dengan musim panas di belahan bumi selatan?
Jadi memang tujuannya juga dari awal ditulis untuk memang menyuarakan cerita-cerita mereka.
Diharapkan dengan sedikit penjelasan bagaimana sistemnya di pesawat Boeing.
Oleh karena itu, sektor manufaktur akan terdampak.
Lantai 23 UMN harusnya jadi lapangan basket.
Di bawahnya masih ada lagi kayak food estate.
Nah, kelihatannya mereka perlu harus belajar.
Presiden Jokowi di 3 April tadi saya katakan.
Coba menarik perhatian seseorang dengan mengetuk bagian struktur yang keras atau logam.
Itu yang belum tahu Bang Arya, Arya Kurniawan ya.
Di mana kebutuhan kita hanya sekitar 50.000 per bulan.
Beberapa persiapan sarana dan prasarana tengah diselesaikan Pemkot.
Cuman yang perlu kita tambahkan adalah kualitasnya.
Dari tahun berapa emang, Bu, jualannya?
Ali Budi itu waktu zaman
Selamat pagi Pak Joni. Pak Joni, sejauh ini kronologinya seperti apa, Pak?
97,95% sekolah seluruh Indonesia.
Sembilan tuh lu kalau naik kelas tuh ibaratnya tinggal kalau klubnya ke Metro sama kuliahannya ITHB.
Ingin mengobral tanah-tanah ke investor.
Aku baca sama Adi. Oh, kalau yang itunya.

Tapi kan itu kayaknya udah nggak PSBB kan, udah lepas PSBB.
Apalagi di musim kemarau yang terus membuat debit air atau sumber air sebagai bahan untuk menyiram titik kebakaran itu sangat-sangat berkurang.
Tempat tempat lain termasuk sampai tadi disebut di Maladewa.
Bila kondisi bayi tidak memungkinkan.
Sehingga pengaturannya itu bisa lebih baik begitu ya.
Para pedagang di Malioboro tadi sudah kita telusuri.
Cukup sering yang dirasakan setelah makan makanan manis, terutama coklat ya.
Sama ke mana pun kita berada selalu perhatikan jalan keluar dari tempat tersebut.
Berkisar 16 juta rupiah.
Itu kan juga tetap tidak murah, Mas.
Langsung diaduk sama cangkang-cangkangnya.
Tapi PBB tidak mampu ya sebenarnya.
Dan juga ada Dir Intel Hirbak Wahyu Setiawan yang juga baru saja datang.
Calon Wakil Presiden Mahfud MD berencana mundur dari posisi Menteri Koordinator demi menghadapi konflik atau demi menghindari konflik kepentingan.
Sehari dua hari ini sudah bisa diundangkan demikian.
Kalau kita lihat dari debat perdana, Mas Anies itu banyak sekali mengkritisi soal apa yang terjadi di masa era pemerintahnya Pak Jokowi di bidang hukum.
Selamat malam, salam sehat selalu Bu Nadia.
Artinya kalau kemudian ada wasit titipan.
Tanpa ada pengawal-pengawal protokoler.
Serahkan pada penasihat hukum. Baik, silahkan penasihat hukum.
Cukup dengan belajar dengan orang tuanya.
Jadi kami Haji Ramalansyah itu sebenarnya dibagi pada tiga isu.
Jangan kita terjebak di birokrasi.
Dan alhamdulillah bantuan pangan 640 ribu ton tahap pertama juga sudah selesai.
Baik, Mbak Prita, ini momen Lebaran banyak sekali keperluan.
Apa yang bisa dilakukan agar perilaku perundungan ini bisa diminimalisir di luar sana, di masyarakat?
Begitulah beberapa daerah lazim memanggil namanya.
Regional Australia Institute mengatakan generasi milenial dan warga negara yang lahir di luar negeri.
Nah, dari barcode itu akan mencerminkan itu ya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Mayoritas di Indonesia Muslim menjelang hari raya Lebaran itu kenaikan bahan makanan itu lumayan ya.
Jadi sebenarnya iya, itu salah satu hambatannya.
Jadi misalnya kalau nyetir perjalanan darat 3-4 jam itu minimal istirahatnya setengah jam.
Soalnya dulu nggak terlalu serius basketnya.
Harusnya dalam FIFA Safety and Security.
Di sini ada turnamen pingpong. Wah, gila.
Saya pun terpana dengan panorama unik di dalam Telaga Samares.
Karena sarapan itu penting, kali ini saya punya beberapa rekomendasi sarapan lezat untuk Anda agar semangat memulai aktivitas.
Lalu Muhammad Zohri adalah salah satu sprinter andalan Indonesia yang pernah mengalami cedera.

Disederhanakan, abdi dalam yang berada di dalam tembok keraton terbagi menjadi dua bagian.
I guess the most immediate thing people can
Untuk yang buzzer sendiri sebenarnya untuk engagementnya tidak terlalu banyak.
Idealnya, transisi energi tidak hanya berarti menggunakan kendaraan listrik tanpa emisi.
Dengan harga yang naik mereka akan diuntungkan.
Waktu sudah berlalu kurang lebih mungkin 6-7 tahun.
Hal inilah yang menjadi daya tariknya.
Mas Iman mau invest di Kalimantan Timur, butuh tanah.
Pakainya seperti tas saja, coba bisa pakai.
Karena ada warga negara Indonesia yang kebetulan nih sudah ada bersama kita.
Nah, yang paling sering itu adalah negara Australia tuh sering banget itu.
Di katrol pilihannya dua.
Jadi mereka merasa kayak ada loh jalannya gitu.
Diduga membuat peristiwa proklamasi kemerdekaan 15 Agustus Cirebon seakan terhapuskan oleh sejarah.
Sambil menunggu, kita persiapkan dulu kayu bakar untuk memasak.
Kira-kira langkah konkret apa yang kemudian juga dilakukan BSSN untuk mengatasi hal ini?
It's just a small school. It's called Grand Canyon University in Arizona.
The relatively shallow waters that it has and the long sloping.
cara di mana komunitas tersebut tersebut tersebut tersebut tersebut
Untuk menghabiskan waktu di restoran, bar, dan klub malam di Itaewon.
Sebelum berpisah, saya masih mau ajak Anda untuk menemui empat sahabat kita.
Terutama kan kemarin sempat ada survei dari SMRC ya. SMRC ya.
Dan ini buat teman-teman semua yang mungkin belum tahu Kak Rio DC siapa nih.
Jadi ada juga beberapa hiu paus yang mereka ditemukan terdampar.
Hal ini pun menyebabkan banjir dan juga
Tapi sebenarnya mereka ini adalah binatang yang tulang rawan.
Terkait dengan keterjangkauan sewa rumah di Australia.
Hal ini dipicu akumulasi gaya hidup yang tidak sehat dalam jangka waktu panjang.
Dua lembaga yang kemudian menyediakan layanan PCR kumur ini, Bio Farma.
Sejumlah pihak juga mewanti-wanti ancaman bahaya bencana alam saat musim mudik Lebaran tahun ini.
Kampung Sosrowijayan adalah bagian dari kawasan Malioboro, tepatnya di Kelurahan Sosro Menduran,
Dan sekali lagi hal yang penting juga diingatkan untuk para jemaah haji.
Nah, kan kita masih punya waktu 6 hari dari sekarang nih untuk melakukan persiapan.
Bisa mendapat suntikan modal dari sejumlah sponsor.
Kapan beras ketan ini diproduksi.
BUMN-BUMN karya ini, terutama Waskita sampai ke depan nanti.
siswa juga bisa belajar di kebun kebun yang diolah di kepala kepala
Sehingga bagaimana kita, karena masyarakat sebenarnya bisa menerima dengan harga.
Buat para pendengar Abastalk ini kayaknya.
Dalam beberapa kompetisi, ia mampu mencetak skor dan menyelamatkan pertandingan di saat-saat yang sulit dipercaya.
Beberapa jenis makanan bahkan menyamar sebagai makanan rendah kalori, rendah lemak, atau diklaim sebagai makanan sehat.
Tapi nextnya kan tahun depannya 2017.
Halo, good morning. Udah pada sarapan belum? Nah, mungkin yang belum sarapan karena bingung mau
Karena waktu itu emang pas yang sebelum ditarik Djarum, si Ras itu nggak pernah juara?
Tapi itu nggak tiap hari ya, kadang berjangka 3 hari atau 2 hari sekali gitu.
Partai itu taruhan kita nih.
Mbak. Gak ada haji-hajinya buat pelecehan orang.
Menit di laut bersama tiga lawan lainnya.
Berarti Pak Arief, kenaikan 8 hingga 9% ini belum fix ya?
Badan Pusat Statistik mencatat selama bulan Maret hingga Mei 2024, Indonesia masuk musim panen raya gabah.
Apakah memang secara acak saja?
Ketika uang sudah masuk kepada orang-orang yang melakukan penipuan.
Selama pandemi ada kecenderungan peningkatan prevalensi kasus miopia.
Ironisnya, warga asing yang masuk positif COVID-19.
Dari hasil yang kemarin sudah dan lalu Piala Asia.
Sehingga izin bentor tidak pernah lagi dikeluarkan.
Kita nanyain hal yang sama. Widi udah pantes saya gue di timnas, dia bilang pantes.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Lalu, menurut Evita, PT Kereta Api Indonesia
Dalam rencana Prabowo untuk melakukan pembelian alutsista ini.
Peduli Lindungi adalah salah satu platform kesehatan yang di-download paling banyak di Indonesia. Udah.
Oleh sebab itu, khusus untuk freelancer.
Dan kita memang bekerja untuk melindungi dan melakukan pelestarian atas ekosistem ekosistem penting di Indonesia.
Ya kita akan ya repost itu, apresiasi mereka ketika mereka udah nonton kita walaupun secara virtual gitu sih.
Tidak hanya warung bakso di Kediri yang punya harga miring.
Begitu juga di Inggris, begitu di banyak negara.
Partai kalau korupsi, dari mana korupsinya?
Harapan deh buat menembak Indonesia dengan.
Karena mereka yang akan merasakan sebenarnya dampaknya gitu.
Apakah memang pemerintah perlu ikut andil untuk memberikan
Yang mana anggota kami secara jelas menghandle wisatawan mancanegara dari seluruh dunia yang datang ke Bali.
di mana tidak akan terjadi kerusakan.
Gimana sih PAN mengusulkan jangan hanya angket pilpres, tapi juga angket legislatif.
Sutarmidji juga sudah mengakui bahwa penyebabnya adalah deforestasi dan juga pertambangan.
Sekarang Kaukasia, sekarang orang-orang Kaukasian.
Itu nggak bisa karena memang ada yang perlu di-adjust.
Maka di salah satu keputusan dari resolusi itu adalah.
Kalau RT itu zona hijau, maka satu RT itu bisa melakukan ibadah secara berjamaah.
Mulai dari makanan manis hingga yang gurih.
Bagaimana Bapak melihat kasus ini dari hulu ke hilirnya, Pak?
Oh, tapi pas awal pasti kan ada sempat ngebela ini nggak sih kayak Bangka Belitung atau misalkan kayak daerah sana dulu gitu.
Bahkan kami memprediksi kalau itu bisa digunakan terus, itu bisa ratusan tahun loh.
Poin yang ketiga yang juga sangat menarik.
Tanpa adanya salah satu prioritas ataupun adanya.
Setiap bulan Ramadan, ragam menu berbuka ditawarkan oleh berbagai hotel berbintang.
Tentang ekonomi, tentang keuangan.
Sementara kemudinya mengarah ke kanan.
Tentu kita akan melanjutkan, tapi dengan program-program yang sesuai dengan bagaimana ekonomi kita kondisinya.
Jadi besar goncangan itu menyebar di seluruh wilayah.
Untuk jalur ke Jakarta, pengendara bisa menemukan SPKLU di rest area kilometer yang sama di jalur sebaliknya.
Mendapat banyak dukungan dari sekolah.
Biasanya saya selalu mengingatkan, anak-anak tuh jarang bisa menggunakan pakaian lama.
Tapi gini deh, gue nggak tahu ya. Si tipe pemainnya si Jalen Green sama Cade Cunningham kan.
Di Surabaya, Cici Lidiana adalah salah satu produsen kue keranjang legendaris yang sudah 15 tahun berproduksi.
Trik menggandakan uang dengan kotak.
Terdapat beberapa batuan besar yang penempatannya tidak beraturan.
Oleh penguasa, terutama Netanyahu.
Statement-statement seperti itu yang terkesan masyarakat Indonesia itu cukup bodoh gitu.
Baik siapa pun yang mengedarkan, termasuk juga mungkin juga akan ada pemeriksaan juga kepada mereka-mereka yang.
Proyek kereta cepat Jakarta-Bandung kembali menuai kontroversi.
As an adult is absolutely wonderful. Group lessons as well as
Kemudian juga THR, dana pensiun.
Membuat kunci T ini pun butuh keahlian khusus.
Sepanjang kita mau mengkonsumsi barang-barang lokal.
Karena saya pemain belakang.
Today. It's absolutely.
Yang potensi lah untuk dijadikan ekowisata.
Ada 14.000 tiket kereta api yang terjual di Stasiun Pasar Senen dengan 37 keberangkatan kereta.
Versi Kementerian Lingkungan Hidup.
Bapak Presiden juga menyampaikan di depan.
Jadi kita didik, kita ajar bagaimana kesiapan perjalanan, pemilihan waktu dan rutenya.
Ini terkait dengan penonaktifan 75 pegawai.
Karena saya dikasih pelatih yang terbaik ya kan.
Satu game poinnya lebih baik dari ini, Bu.
satu juta sekarang udah satu juta enam belas ribu satu juta tiga puluh dua ribu
Ya Pak, ini sudah diklaim bahwa DKI Jakarta capaian vaksinasinya 105%.
Tanpa ada rasa ingin menyelesaikan, maka semuanya menjadi percuma.
Tetangga sekitar safe house ternyata sudah mencium ada gelagat yang janggal.
Dan cangkangnya itu biasanya tidak bisa digunakan berkali-kali.
Nah, ini cukup mengganggu bagi apa namanya real time data ya.
Untuk menggunakan pelabuhan dan fasilitasnya.
Ya, dan untuk mengetahui bagaimana suasana Ramadan di Denmark sekaligus juga aturan terkait pandemi di sana.
Gitu ya. Karena kan kadang di konservasi itu juga ada ketertarikan itu kan terbatas juga.
Kalau musim hujan, apalagi kandang hujan-hujan angin, dingin, kandang nyemprot air nih, produksi jauh menurun.
Tapi saudara masih pingin mau mukuli lagi?
yang dapat memberikan keuntungan yang limpah berupa perak dan
Hangatnya semangkuk matcha ini menemani camilan pencuci mulut berupa fruit.
Ini fitnah faktanya boleh agak dientengin dikit lah lain kali lah ini.
Padahal Ransnya tuh udah unggul jauh, Cen.
Namun ia mengaku senang dan bekerja tanpa beban.
Omsetnya pun tergerus hingga 50%.
Keuangan negara akan seberapa lama dan
Di sini saya mencoba menu lain yaitu sando chicken katsu, ebi katsu, hingga wagyu.
Ada beberapa pengetatan sudah relatif benar ya.
Maka ada beban yang bisa diberikan kepada puskesmas.
Ini ada partai baru punya kekuatan. Nah.
Yaitu dari Duku Atas ke Harjamukti, kemudian juga dari Duku Atas ini ke Jatimulya.
Adat dan manekin orang Papua, sayang dong kalau nggak diabadikan. Say cheese! Buat yang
Sehingga rumah sakit menjadi relaksasi.
Tapi nanti menjelang ya nanti minggu ini ya kita harus menjaga sesuai dengan peraturan pemerintah Denmark.
Selain makanan, minuman juga jadi faktor penting pada tikus.
Sini karena pertama habit kita jelek, nonton TV gitu ya sampai malam, overtime gitu.
Kenapa sih mau bangun gor bulu tangkis, Mas?
Sebenarnya yang dimaksud dengan umroh dibuka adalah umroh untuk selama bulan Ramadan itu dibuka.
Mereka juga mendapat sosialisasi tentang
Terintimidasi sih enggak gitu.
Kami meyakini meskipun surveinya masih kecil.
Yang pasti ini kan nggak bisa pemerintah sendiri.
Mana yang terancam, berapa menit lagi datangnya, tingginya berapa, status ancamannya seperti apa.
Mereka mengeluh bahwa banyak yang menjual produk yang mereka sebetulnya punya hak resmi sebagai importir resminya gitu ya.
Namun sayangnya masih dilakukan.
Dan biasanya ini akan terkait dengan harga ya.
Secara regional kita bagi-bagi.
Kemudian kalau berbicara hilirisasi batubara, ya nah ini yang berbeda ya.
Alhamdulillah untuk proses pemakaman berjalan aman dan lancar.
Ini sudah saya bilang, penanganannya sekarang saya juga lapor presiden sudah seperti science and art.
Lalu tempat-tempat seperti di Horsen ini ada restoran kita namanya Ibu Dini.
Meter dari Goa Keramat, kami harus berpindah kapal menggunakan kapal nelayan.
Tapi kalau leher lo patah lo juga meninggal gitu, ngerti nggak?
Terima kasih atas tuntunan Roh Kudus.
Juga kalau kita lihat potensinya ASI sebentar lagi akan ada dividen interim.
Itulah sebabnya Tuhan memberkati hari Sabat.
Gue selain gamenya dan pemain asingnya.
Jadi mereka berapa yang kembali ke sini dan apakah mereka memang tahun demi tahun menggunakan daerah ini untuk habitat utamanya.
Di sepanjang jalan protokol.
Keringat saya sudah mulai bercucuran, namun masih ada satu lagi.
Tapi kita tidak bisa didikte.
Jadi saya pikir kemungkinan.
Pelaku yang mengeluarkan, tapi sekarang barang-barang itu di mana itu yang belum.
Ya mending dibatalkan saja rencana untuk bergabung dalam kerumunan itu.
Letak posisi dan keunikan dive spot ini membuatnya menjadi salah satu lokasi menyelam favorit di Kota Biak.
Untuk dimanfaatkan untuk keuntungan politik.
Problem. We know that people in the unhealthy
Kita manusia itu di titik vitalnya gitu. Oh ya?
Karena harus diperiksa oleh Israel dulu.
Ingat Wonogiri tentu ingat baksonya.
Dukungan terhadap petani, peternak, nelayan ini harus kita dorong.
Udah mulai latihan 3 minggu ya sama Coach Rusta sama Coach Ngurah Teguh gitu kan.
Adalah ketika nanti ada momen buka puasa bersama.
Memang awal lihat surveinya Pak Menhub ini.
Untuk stay di luar negeri gitu.
Untuk menghindari kerugian lebih besar, para peternak memilih menjual tikus dan mencit yang masih berusia 3 pekan sebagai pakan reptil peliharaan.
Kalau ini kan air lancar tuh.
Sepertinya kali ini pemerintah punya rencana untuk kereta cepat ke kawasan Indonesia Jawa Timur.
Mungkin masih nyaman sama Mio gitu ya.
Karena batik ini sebenarnya layaknya seperti kita mewarnai kalau anak-anak.
Belajar tentang pentingnya sebuah nilai hidup.
Definitely need help. Somebody has to be with them to spend the money. If they
Tapi tetap dilakukan sehingga masyarakat Indonesia yang ada di Copenhagen.
Sejumlah bencana ini terjadi di Indonesia sepanjang tahun 2021.
Itu keneknya nggak datang, jadi saya gantiin keneknya buat ngaduk semen.
Apakah nanti ditampung tetap?
Tapi tetap saja ramai dan punya pelanggannya masing-masing.
Kita biasanya chaos itu kan di Lebaran.
Tapi untuk syuting-syuting yang memang kita bekerja di lapangan.
Kalau kita tidak bayar akan ada konsekuensi berupa denda atau bunga.
Tetapi masih ada hal-hal yang mereka.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam pada para pendengar setia.
Karena saya melihat dia fokus.
Usahakan untuk tidak langsung tidur setelah makan.
Nah, yang menjadi titik bahaya buat pemerintahan Jokowi adalah.
Bisa mendamaikan Ahlus Sunnah dan Syiah.
Atau apa yang bisa dicoba konfirmasi oleh Anda di sana, Rio?
Salah satu pemain yang bisa dibilang masa depannya cukup baik lah di basket Indonesia.
Hal-hal seperti itu harus kita perhatikan.
Para penumpang pun hanya diperkenankan naik dan turun di tempat yang sudah ditentukan.
Maka kita berdekatan dengan negara lain.
Pesawat naik dengan kecepatan naik hampir 4.000 feet per menit.
Ini pun juga menjadi tanggung jawab dari panitia yang kadang luput untuk memikirkan antisipasi skenario ini, Mas Noval.
Sejak masuk dan menetapnya etnis Tionghoa di Singkawang.
Atau mungkin mempunyai kerabat di Bali.
Terima kasih sudah menyempatkan waktu hadir di studio kita.
Di salah satu training center teater musikal yang berdiri sejak 2000.
Cuma sayanya kaget jadi lepas.
Oke, jadi kalau suasana Ramadan di Indonesia dan Kazakhstan itu berbeda.
Kesiapan bidang kesiapan atau prokes.
Sistem rujukan ini kan kita sering dengar.
Itu filosofi transformasi kedua di rumah sakit.
Yang lainnya public apa namanya places nggak bisa dibuka kecuali restoran dan hanya di take away.
Sudah lumayan tahu, agak cukup worth ya.
Dulu kegiatan perdagangan di pasar ini didominasi oleh etnis Tionghoa.
Dari masa kecil sampai sekarang.
Kalau misalkan satu negara A menutup untuk kita,
Menurut istilah kedokteran, inilah yang disebut dengan sleep paralysis.
Tapi sekarang banyak pembalap-pembalap cewek lain yang.
Mulai 26 Februari, PT Kereta Api Indonesia resmi membuka pemesanan tiket kereta api untuk angkutan Lebaran.
Bahwa banyak sekali urusan soal ketimpangan ekonomi, pembangunan ekonomi yang mungkin tersendat.
Memang yang kita lawan ini mafia gitu.
Yang kedua, andaikan penjelasannya memang ini tak lain tak bukan adalah motif instrumental atau motif untuk mencari manfaat ekonomi, masih harus didalami.
Roda kompetisi sepak kenci terus bergulir.
Terus misalnya ada satu tempat atau rumah makan misalnya.
Ini rancu gitu. Betul.
Ini helm terakhir gue sih kayaknya ya yang
Juga pengecekan di lapangan secara langsung.
Pokoknya bibir kering, terus kulit cepat kering, udah pakai lotion dari pagi juga.
Dan banyak di antara mereka yang membentuk kelompok kelompok masyarakat.
Melakukan pembelaan terhadap kliennya.
Berdasarkan informasi dari Ikatan Pedagang Pasar Indonesia, hal tersebut terjadi di kota Bau-Bau, Sulawesi Tenggara.
Pembangkit listrik ada beberapa PLTU yang sudah menggunakan teknologi yang masuk kategori ultra super critical.
Tapi saya di tempat yang berbeda.
Dan saat membela DKI Jakarta di Pekan Olahraga Nasional PON 2022.
Apa namanya, bagaimana laporannya? Ya saya jawab aja ditolak gitu.
Untuk bertanya kepada Pak Prabowo.
Dalam hal kesetaraan gender.
Persis 2 bulan lulus SMA, gue gabung sama Nike Freestyle.
Termasuk pihak ketiga dalam konteks ini adalah para masyarik.
Punya gue paling berisik selalu gitu. Oh.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Ada yang buka saja ini tempat makan misalnya ya.
Dan kita tahu bagaimana mereka memproduksi secara masif gitu ya.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Eric punya pengalaman dalam konseling terhadap remaja untuk drug prevention.
Tapi terima kasih dulu kepada Mbak Rustika Herlambang, Direktur Komunikasi Indonesia Indikator.
Ini dia atraksi yang paling kami nanti.
Tiap hari ada latihan dan kita ada tambahkan lagi.
Menyatakan terdakwa Putri Candrawati terbukti bersalah melakukan tindak pidana turut serta melakukan pembunuhan yang direncanakan terlebih dahulu.
Itu bisa mengeluarkan air lah untuk fermentasinya.
Di bawah 10 tahun, maksudnya 10 tahun atau di bawahnya itu.
Terus kemudian ada tekanan tekanan lain gitu.
Adalah dengan sekian banyak calon apa.
Direncanakan pada malam hari pukul 7.30 waktu Indonesia Barat.
Namun jenis makanan tersebut bisa juga didapat dari pur.
Ya, bukan persoalan menang kalah sebetulnya ya.

Itu untuk penelitian dalam negeri sendiri belum ada gitu.
Agar dana asuransi tidak hanya pilihan satu-satunya bagi mereka yang membutuhkan.
Gatel banget, tangan udah merah-merah.
Kita ketahui kalau terjadi ada pelonggaran.
Ya, mungkin saya menyambung sedikit ya tadi dari yang sebelumnya terpotong.
Menyebabkan penanganan katarak di masyarakat tertunda bahkan sampai menyebabkan kebutaan.
Dan rumah sakit ini harus punya kualitas yang sama baiknya dengan rumah sakit mana pun yang ada di Indonesia secara homogen.
Ya, Mbak, kan timnas ini kan tidak seperti kompetisi.
Kalau lu di IBL gitu kan, kalau lu nggak kenal, nggak ada apa kan lu nggak bisa masuk main.
Sebenarnya tidak ada agenda terkait dengan undangan makan siang pada hari ini.
Apa yang Yesus katakan tentang ini?
Karena enggak ada cadangan pangannya, drop dari Jakarta.
Untuk menyelidiki fenomena ini, tim medis veteriner DKPPP Kota Cirebon mengambil sampel lubang pembuangan kotoran dan tenggorokan dari beberapa burung untuk dilakukan uji laboratorium.
Kan tadi kan Mbak Desi bilang juga ini sudah jadi spesies yang dilindungi oleh Indonesia.
Pertumbuhan perekonomian Indonesia dinilai Kiswoyo masih dalam kondisi stabil pada tahun ini di atas level.
Penggunaan seperti social media ya, dengan instrumen-instrumen yang ada di dalamnya seperti misalnya live TikTok gitu ya.
Byron Shire sedang menunggu persetujuan usulan reformasi mereka ini.
Kita lanjut yang lain dulu.
Biar tubuh aku tidak masuk angin.
Nah, tentunya hal-hal semacam ini ya.
Nah itu ya mungkin kita baru akan sedikit merasakan gitu.
Ya, bisa dilihat di belakang saya ini adalah tumpukan logistik bagi para pengungsi.
Dan kemarin juga di Car Free Day itu ada kemudian seorang ibu dan anak yang sedang sakit.
Semoga kita semua baik baik aja sampai hari H.
Nah, selama ini implementasinya apa?
Kita jalan-jalan di pasar tradisional.
Seperti pom bensin atau dapur dengan kompor gas tanpa didampingi orang lain.
Jadi gue dikasih lencana OSIS nih, kamu jadi OSIS aja deh. Karena gue deket dengan adik kelas, gue.
Nah, jangan pelit kalau gunakan air untuk mencucinya.
Dan memang ke depannya itu salah satu yang menjadi tantangan, walaupun kita punya data-data sementara.
Mendapatkan calon pasangan hidup saudara.
Mantan anggota Sat Intelkam Polresta Samarinda Ismail Bolong telah ditetapkan sebagai tersangka kasus penambangan ilegal.
Bahkan sampai bisa menggunakan pengamanan CCTV.
Tidak, Pras memilih tiga angka di falling.
Kemudian dipakai oleh jemaah haji yang lain.
Kebiasaan baik ini ia terapkan juga kepada anak sematawayangnya, Kimora.
Menu ini merupakan perpaduan steak dengan nasi gila lengkap dengan lauk pauknya.
Berpikir dan ngambil keputusan itu kan sepersekian.
Dunia berguncang.
Seperti blueberry keju, ayam jamur, hingga udang salsa.
Tapi tadi yang terberat ya tadi satu pelabuhan.
Maksudnya kayak mungkin aku rasa kayak belum pantas gitu.
Untuk membahasnya sudah bersama saya melalui sambungan virtual Dwi Andreas Santoso, pengamat pangan Institut Pertanian Bogor, sekaligus Ketua Asosiasi Bank Benih dan Teknologi Tani Indonesia.
Ini potential untuk meledaknya itu luar biasa.
Tidak bisa dilepaskan dengan isu keamanan.
Varian favorit dari menu ini yakni mie sagu lembab dan goreng.
Assalamualaikum pendengar SBS dan Bu Sri.
Yaitu Ibu Diah Basergi.
Dan pernah disampaikan di debat Pilpres 2019 oleh Pak Prabowo.
Misalkan biasanya normal, diturunin dulu 70%.
Yang memenuhi syarat baik dari segi keamanan.
Gita Miningrum, Aryo Asmoro, Bekasi, Jawa Barat.
Josh Hadfield adalah pelaku utama dalam pengembangan produk di laboratorium Hoxton Farms di London.
Itu tempenya ya, kandungan isoflavonnya tentu akan berbeda, tidak sama dengan 50 gram tempe.
Di mahasiswa dan mahasiswinya.
Soalnya kan Prabowo sempet agak keras tuh.
Dan mundur sekitar 15 hingga 20 menit.
Safi akan milih SM dibanding PJ untuk main di IBL.
Menginginkan untuk masuk ke top 20 atau top 15 untuk berikutnya.
Dan juga adanya homestay.
Terkait dengan kerjasama bilateral.
Gue ngerasa kecepatan gue nggak kayak dulu.
Jadi, pastikan Anda berlatih di bawah bimbingan profesional.
Walaupun sekarang perang sudah mulai memanas.
Untuk semua aktor-aktor.
Buat kita sih, jujur menurut kita sih kalau dibanding sama kerja kita dari mulai tahun lalu sampai sekarang sih.
Kalau yang kiri juga ada, cuma tipis gitu.
VC rasionya lebih dari satu.
Kunci bahan dasar pembuatan sup egusi adalah biji melon yang dihaluskan serta minyak kelapa sawit.
Harga bangunan ini senilai
Mentari Detanzil, Edwin Arman, Jakarta.
Ria, pengusaha kuliner yang sudah lebih dari 30 tahun berpengalaman membuat pastel.
Oke deh, kayaknya mantep nih.
Bagaimana misalnya barang import ilegal yang masuk.
Kalau sudah mengetahui bahwa dalam Alkitab firman Tuhan katakan, tidak baik manusia itu seorang diri saja.
Kemudian untuk moda transportasi umum favorit selanjutnya adalah bus.
Apa inisiatif dari generasi kedua.
Yuk, saya ajak Anda ke daerah Bintaro, Tangerang Selatan untuk mencoba langsung makanan khas Asia Barat yang otentik.
Tapi di Indonesia menurut gue, karena IBL-nya mungkin.
Ya, kalau melihat angkanya sebenarnya Indonesia bukan penyumbang kematian.
Memberikan keuntungan dalam bidang perikanan.
daripada yang mati dalam perang vietnam selama dari pertama pertama pertama pertama
Nggak ada dampaknya juga gue masuk PJ sih.
Mahasiswa dapat membayar uang pinjaman setelah lulus dan berpenghasilan cukup.
Biak telah melakukan ekspor ikan tuna segar ke Jepang.
Menelan biaya lebih dari 5 miliar rupiah, pemeliharaan besar di lapangan sepak bola Stadion Utama GBK ini memang sudah perlu dilakukan.
Saat ini kebanyakan pasien anak menjalani rawat jalan.
Kepada orang-orang yang membutuhkan pertolongan.
Kembali ke Australia, New South Wales State Emergency Service telah mengeluarkan peringatan.
Kemudian tingkat penetrasi internet tinggi ya, kurang lebih 77% dari total populasi.
Kalau kalian nggak berprestasi di situ, sama aja sama di atlet.
Apa pun di atas 75 termasuk kritis pada tingkat stresnya.
Iya, nggak banyak, sedikit Om.
Sebelum mencolokkan kabel pengisian ke mobil, pengguna harus memindai barcode pada alat pengisian melalui aplikasi SPKLU PLN.
Berapa bandwidth yang dibutuhkan oleh KPI?
Si Ali Bagir itu ngeblok si Lapian.
Tapi bagus sih maksud gue programnya tuh jadi buat anak-anak yang kuliah tuh jadi termotivasi buat lulus.
Selalu apa di nomor satukan dari awal mereka bareng gitu.
Tapi mungkin ini salah satu cara ya, karena untuk mencapai target ini.
Susu juga kaya akan mineral seperti kalsium, fosfor, magnesium, dan zat besi.
Madu memang kerap digunakan dalam berbagai hidangan.
Untuk membangun gua, militer Jepang memanfaatkan masyarakat Indonesia dengan cara kerja paksa atau yang kita kenal dengan Romusa.
Keluarga mereka, untuk komunitas mereka.
Jadi ini yang kita lihat di sini, ini yang menggabungkan antara panel 1 dan panel 2 di bagian sini.
Dan beberapa varian juga bisa dilihat di belakang.
Saya kira apa yang disampaikan oleh Pak Gubernur Bali beberapa waktu lalu terkait dengan adanya beberapa statement beliau.
Itu meningkatkan resiko segala macam penyakit.
Karena kan saat kita tidur malam itu kan lama ya, bisa 6 jam atau sebaiknya sih 7 sampai
Satu tahun ke depan, sehingga masyarakat punya pilihan.
Saat menghaluskan dan meniris pun masih dilakukan secara tradisional.
Di mana salah satu filmnya yang berjudul Monisme.
Sanksi dan denda hingga bahkan ratusan.
Untuk bisa mensukseskan pertandingan internasional kelas dunia yang ada di Indonesia.
Untuk mengikuti Tuhan, mempersiapkan kami.
Sehingga PVMBG melakukan peningkatan status dari Gunung Semeru dari level waspada menjadi.
Waingapu 4,5, Surabaya 4,4, Pontianak 4,3, Ambon 4,3, Cirebon 4,1, Banjarmasin 4%.
Kemudian menjawab pertanyaan dari panelis dan berinteraksi satu sama lain.
Jadi tidak ada itu saling picu itu.
Dengan begitu mudahnya diabaikan oleh orang banyak.
Biarlah ini menjadi berkat khusus bagi Anda semuanya.
Arsjad Rasjid sama Andika Perkasa.
Milih partnernya tuh gimana sih kalau di badminton kan ya kita lebih familiar dengan badminton ya.
Danacita atau PT Inclusive Finance Group adalah badan hukum yang telah mendapatkan izin usaha dari Otoritas Jasa Keuangan.
Kan biasanya bulat full gitu loh. Iya, oval. Oval.
Mudah-mudahan kalau suaranya sama seperti ini kan udah jelas.
Wah, susah juga, Rek.
Iya, gue naik motor aja di depan terminal Dago itu udah gila sih macetnya. Pegelnya, wah udah.
Pendengar, petisi online yang disebut Draw Out Some Cash Day.
Potensi itu terlihat dari Caimin itu memang kalau bicara ya.
Dalam satu sisi mungkin saudara ditolak satu bidang ini.
Ini yang saya rasakan bumbunya lain gitu.
Ada di Jalan Kiai Haji Mas Mansur, Surabaya ini menyajikan gulai khas Timur Tengah yang dinamai.
Namun fasilitas sepeda yang masih kurang serta pengendara lalu lintas yang kerap semena-mena menggunakan jalur sepeda yang tersedia.
Nah, tadi apa yang disampaikan oleh PDIP, kalau yang saya garis bawahi.
Dia mau cetak rekor pemain NBA terbanyak yang menggunakan oksigen di lapangan.
Iqbal kecewa nih karena sudah ada ibu-ibunya di sana kan.
Semuanya kan bisa lewat aplikasi, lewat tidak harus ke rumah sakit, ke dokter dan lain.
Deru nafas mantan raja jalanan ini kembang kempis.
Pelaksanaan mereka benar-benar dilakukan karantina sesuai dengan.
Jadi harus saling koordinasi terus.
Nah, begitu seandainya udah aman nih ya kan.
Jadi mulai hari Jumat nanti kami sudah mulai mendatangi Dukcapil untuk melakukan perekaman EKTP, Bang.
Yang akan mengatur PPKM skala mikro ini.
Namun tidak lengkap rasanya jika singgah tanpa menyicipi kuliner khas yang beragam dan pastinya tidak akan membuat kantong Anda bolong.
Untuk lagi berjuang ke atas itu aku ngedown aja jarang.
Rekomendasi kuliner sudah menanti.
Yang sudah tinggal puluhan tahun di samping rel ini, bahkan karena sempitnya hunian rumahnya, Sumarni.
Irak, Turki, Arab Saudi, Palestina, dan Uni Emirat Arab.
Biarpun kemarin udah nyanyi Ya Lal Waton tuh.
Count. So that's why we need a solution that has those day caps as well.
Sehingga memang hari ini hanya ada dua perjalanan, empat perjalanan sisanya yaitu dari Harjamukti dan juga Jatimulya.
That was actually the inspiration for me to start doing that on my own because
Mengenai apa artinya menjadi gemuk.
Tidak adanya PPKM lagi.
Supaya tidak harus keluar negeri lagi, kita justrunya harus menjadi rujukan bagi negara-negara tetangga.
Di Australia, gabungan vaksin campak, penyakit gondok, dan rubella diberikan dua dosis.
Tapi kelihatannya lu emang masih deket deket aja ya sama anak aspak ya?
Pengendara menanggapi positif wacana pemasangan chip ini.
Dia mengatakan bahwa ada peningkatan dalam pengobatan menuju terapi psikologis.
Households to be spending less.
Supaya ini bisa skalanya kita perbesar dan lebih masif lagi.
Ibadah haji ke sana, ke Saudi Arabia, tentunya sangat disarankan.
Kedua istilah ini memberikan dampak negatif kepada anak muda dalam mengelola finansialnya.
Setelah matang dan dingin, potong menjadi 8 bagian berbentuk jajaran genjang.
Dalam sehari, warung bakso ini memproduksi hingga 10 kg bakso aci dan bakso jewol.
Lanjut ya perburuan jajanan tradisional lainnya.
Dengan atap tumpang tiga yang melambangkan tahapan kehidupan spiritual Islam.
Jadi penelitian ini belum konklusif yang mantap, Mas.
Not with my family. Yeah. But it's all part of that goal.
Sehingga memang ini ramah bagi para difabel.
Sebenarnya dalam hati kita, kalau kita mau jujur pakai hati nurani, akal sehat.
Alasannya tadi beragam, mulai dari penempatan lokasi yang tidak sesuai.
Gue kan lebih baik dipakai di posisi 5.
Wah gila kakak kelas gue jago-jago ya gitu. Iya, iya.
Aduh, aduh, aduh, ini cakarnya keluar semua nih. Ngeruk-ngeruk.
Seberapa efektif langkah tersebut bisa memitigasi penularan COVID-19?
Oke. Jadi sudah ada penelitiannya ya?
Mantan pelatih Timnas Aji Santoso dan juga Sekjen PNSSI Richard Ahmad telah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Prime News. Benar, benar.
Kondisinya seperti apa disampaikan aja.
Bikin roti panggang coklat. Nah, tapi ini spesial banget karena kita nggak pakai oven manggangnya.
Pertama kali saya main basket itu karena Pras sebenarnya dulu.
Itu kan masuk ke kepolisian itu lewat laporan B gitu loh.
Pemahaman mengenai zonasi wilayah pusat bencana juga perlu dipublikasikan oleh pemerintah setempat.
Saat itu orang-orang sekitar menyampaikan pemikiran bagaimana jika si sapi.
Apakah proporsional terbuka telah memenuhi prinsip pemilu?
Guna memastikan cedera korban apakah terjadi patah tulang atau tidak.
Di Denpasar, Bali, Senin pagi.
Di Kusuma sendiri itu kita mempunyai dokter spesialis kulit dan juga dokter estetik.
200 saya simpan, 400 saya simpan untuk 2 bulan.
Instagram hari ini bahwa di sisa game seri Jakarta ini hanya menentukan seeding ya, posisi berapa yang.
Sebagai wisatawan ramah lingkungan.
Korban meninggal kebanyakan ditemukan di bawah reruntuhan bangunan yang tidak mampu menahan goncangan.
Harus ada peningkatan gitu performanya.
Pelanggan hotel reptil ini bukan hanya dari Jakarta.
Bagi para warga bangsa pribumi.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Itu juga termasuk hal yang membuat.
Pemain harus terbiasa dengan perannya masing-masing.
Ini kan kita temukan bahwa barangnya itu memang sudah masuk ke cross border ini ya, pergudangannya gitu.
Dengan skema tadi Bapak katakan.
Seporsi bakso aci ini dijual mulai dari Rp20.000.
Di samping adanya, ya saya tidak tahu apakah kemungkinan ada juga kalkulasi ekonomi tentang kemungkinan bahwa para target.
Dan harus kita tangani bersama.
Sebuah universitas di Surabaya telah menginovasikan proses belajar dengan konsep futuristik yang mengandalkan berbagai kecanggihan teknologi.
Satu orang dewasa dengan berjongkok.
Gue kan gue juga ngikutin juga kan basket di Bandung gitu.
Bahan-bahan asli telah menjadi sorotan akhir-akhir ini, namun mempelajarinya sebagai juru masak rumahan mungkin terasa seperti hal yang belum dipetakan.
Terus kayak lu ada beberapa haters yang bilang kayak lu gak pantas deh.
Visiospasial, sosial, dan keterlibatan emosi di dalamnya.
Disasters, then often people.
Keberadaan pelaksanaan dari ibadah haji warga negara Indonesia.
Dan di sini di mana di kamar kontrakan ini sejumlah motor disimpan.
Kalau memang ingin menekan penyebaran, kenapa tidak diterapkan di
Kini semakin sejahtera sehingga mampu membeli kendaraan pribadi.
Nah, itu juga yang harus dipastikan kan, Fer.
Oke, Pak Daryono, mungkin sedikit nih kita melihat begitu ya gempa yang terjadi di Jepang begitu.
Jadi kalau yang FIBA itu.
Selamat berjumpa kembali dengan Radio Advent Suara Pengharapan.
Terutama kepada pihak pihak yang tidak memiliki cara pandang yang sesuai dengan pemerintahan baru nanti.
Keberadaan pohon anggur ini tersebar merambat di setiap gang dan bahkan hampir di setiap rumah warga.
Jadi kayak tadi itu pengalaman kita.
Ya, selamat pagi, Mas.
Itu belum pasti juara, baru alat-alatnya doang ya.
Dan kalau kemudian tidak menyebutkan nama, kemudian banyak pihak yang kemudian saling merasa tertuding.
Kerajaan Blambangan Banyuwangi. Nah, ini ada ornamen-ornamen kultural khas Banyuwangi. Ini ada.
Ya, sebenarnya yang namanya nilai tukar itu adalah sesuatu yang selalu ada ya.
Butuh konfirmasi. Tapi yang jelas.
Yang saya katakan adalah.
Jadi kita selalu berkoordinasi juga.
Nah, yang sering kita bayangkan bahwa di Israel ini hanya ada orang Yahudi.
Bang Ali, selama Piala Dunia ini sampai jam berapa biasanya keramaian masih bisa ditemui di jalan-jalan Qatar?
Jadi program kami memberi.
Dan katanya juga mungkin radar mereka juga terganggu ya.
Ya tipe-tipe inilah siap shooter yang langsung shooting lah.
Wrap tidak boleh pelit ya, agar semua bagian tertutup dengan rapi. Kemudian lapisi dengan
Salam kasih dan selamat berjumpa kembali untuk semua pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Faktor itu adalah informasi yang baik.
Macam pempek pun beragam, ada pempek kapal selam, lenjer, adaan, kulit, lenggang, dan lainnya.
Sang menantu yang bekerja sebagai supir angkot rata-rata hanya mendapat uang bersih Rp50.000 dalam sehari.
Biasanya mie sagu dimasak dengan campuran tauge, telur, bakso ikan, dan racikan bumbu.
Kita juga ada banyak aktivitas-aktivitas.
Dengan mengonsumsi obat-obatan dalam bentuk sirop.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan misalnya mengadopsi beberapa modul.
Berarti lu belum pernah ke Kamerun tapi ya?
Sekecil-kecilnya ya sampai dengan tahun 2024.
Kemudian recovery dari cederanya itu tidak berjalan dengan baik.
Selepas pulang sekolah, hiburan anak-anak di kampung ini adalah bermain layang-layang.
Selain wreck atau bangkai kapal, situs selam Biak Numfor mempunyai berbagai keunikan.
Sementara tikus liar mampu bertahan sampai 3 tahun.
Karena manfaatnya tidak hanya spiritual.
Baik, Mbak Prita, terakhir tips menggunakan pinjol dan juga paylater agar tidak terlilit utang.
Jadi sejak itu kita pantau, kita kontak, dan kita memang sudah persiapkan.
Irfan Amali dikenal sebagai penulis buku yang sudah menghasilkan lebih dari 50 karya.
Nah, itu Nggak mungkin dari wartawan ya.
Jadi setelah 2015 lulus, tetap saya akhirnya ambil keputusan untuk pindah ke Satria Muda.
Tikus akan minum lebih banyak.
Kita seleksi apa seluruh sekolah diseleksikan.
Dan kemudian dilakukan zona isolasi.
Ya kan kalau misalnya rezekinya di Indonesia gitu kan.
Ukraina sendiri juga hancur kan.
Jadi antara mereka sendiri untuk sub bisnis yang sama.
Menolak dan 45 abstain.
Terus we met and actually we had talked a little.
Kalau tidak ada aset yang bisa diwariskan,
Ini adalah dua bencana hidrometeorologi yang memang itu terkait erat dengan perubahan iklim, krisis iklim.
The reason we're seeing such challenging conditions for affordability at the moment is that there just aren't enough rentals for the number of people looking to rent. Rental vacancy rates are incredibly low across the country at the moment, and that's putting a lot of pressure on.
Secara fisiologinya memang yang namanya pembakaran lemak ditemukan.
Tapi mungkin bisa jadi ada yang berbakat juga.
Beginning you don't work as hard, and then over time you get better. But I've always
Makanya gue ngajuinnya ke main basket waktu itu.
Bahwa kalau ada kalah-kalah dulu itu biasa, nanti kan menang gitu kan.
Yang kedua ini untuk tagging, itu penting sekali untuk kita bisa mengetahui.
Nah, mengenai dari buruh sendiri.
Bebas dari mulai jam 3 sore.
Tapi yang mau saya katakan untuk menjawab Nana tadi,
Topografi pesisirnya yang landai dan tidak terlalu dalam.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua.
Ini rias kecombrang untuk ikan arsik nih biasanya.
Nah, tapi kalau misalnya terkait transisi energi juga nih, Bung Hendra.
Dan apakah setuju dengan peraturannya, Pak?
Buah-buahan inilah yang dulu mewarnai aktivitas kanak-kanak kita.
Kan kalau nembak tuh harus lembut Om ya. Mungkin dia doang.
Untuk dengerin juga kita sama-sama diskusi.
Aku pikir sama aja, boleh pakai sunscreen, boleh pakai sunblock gitu.
Macam itu kayaknya copy paste deh buatnya. Iya.
Harus bansos itu bisa dipastikan mereka yang miskin, prasejahtera itu termasuk di dalamnya.
Kalau kalian udah siap, pasti.
Artinya mau tidak mau dan pasti rasa karena tidak Waisak secara offline.
Ketika ada dari anggota kami yang terbakar.
Kemudian carilah penutup kepala, leher.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Dono Purwanto.
Bima Perkasa masih ketemu sama Dewa United.
Dan mendapatkan SIM, pemohon disarankan.
Yang kita tahu punya kemarin punya referensi pilihan politik terhadap kubu.
Kalau nggak ada tempat yang bisa mengkontain atau nggak ada aliran keluarnya, ya sudah dia meledak di situ.
Dan bukan hanya korban saja, instability.
Biasanya dendeng nggak basah, ini tekstur kering.
Lalu bagaimana caranya kita untuk nonton TV digital di set top box?
Jadi prinsipnya Rumah Risa itu adalah sebetulnya struktur beton bertulang.
Brain. And I think one thing that my parents have
Kegunaannya untuk nanti supaya motif-motif ini tidak punah.
Pemerintah harus mempercepat vaksinasi COVID-19 terutama bagi anak.
Yang dari segi jarak lebih dekat.
Jadi saya masih ingat ada studi dari Menko Ekonomi tahun 2008.
Ngelihat tempat wisata di Rio yang
Muamal sudah 7 tahun mengolah limbah ban menjadi beragam sandal.
Nah, itu bisa kita ukur dengan cara itu.
Sajian mie yang bernama mie Bangladesh ini bahkan sangat terkenal di media sosial.
Karena memang harus lobby-lobby, harus ngobrol terus, harus berdiskusi.
Petinggi Partai Koalisi Indonesia Maju, dari teman-teman partai politik lain ya tentu, dan tokoh-tokoh bangsa lainnya.
Sandwich tapi digoreng. Jadi kita butuh ini roti tawar, ini yang sudah dibagi 4. Nah, tentu
Apalagi dari luar Solo juga ada, dari
Ini kita udah ada penurunan capaian belajar, banyak anak yang putus sekolah.
Jadi si warganya juga harus lebih aware gitu terhadap diri sendiri dan sesama.
Aroma menyengat khas rempah-rempah sudah menyeruak saat melintasi setiap toko.
Tanpa mengurangi rasa hormat saya.
Karena sekali lagi kita nggak menemukan kasus-kasus yang berat atau terinfeksi ini dengan memadai atau dengan cepat di masyarakat.
Menjadikan kuliner ini unik dan lezat.
We tend to find that a lot of Aboriginal and Torres Strait Islander.
Korban yang meninggal di Gaza udah lebih dari 8.000.
Kalau yang berprestasi, kalau nggak berprestasi latihan lagi ya gitu.
Anggota KBRI kita tuh untuk menghormati.
Iya, jadi kayak kalau buat masuk ke top 20 tuh harus juara yang turnamen gede kayak 500, W.

Selanjutnya, Ibrani 8 ayat 10. Aku akan menaruh hukumku dalam akal budi mereka dan menuliskannya dalam hati mereka.
Anak lainnya. Mungkin secara.
Yang berdomisili di Sydney.
Ini akan diberlakukan di daerah ekonomi kesehatan khusus.
Jadi artinya sebetulnya yang coverage yang ya kalau Pak Gubernur mungkin kemarin ya itu mungkin masih 105.
Kita tahu putusan MA sempat membebaskan perusahaan dalam kasus Karhutla.
Cls ya pasti udah fix lah anak cls gitu kan.
Ada berbuat salah, tapi memaksakan diri untuk terlibat.
Para pendengar Tebas juga pada tahu ya Cen ya.
Gitu ya, tolong tolong. UK-nya jalan pramuka. Wah.
Dan kemudian jangan lupa juga sertakan persyaratan yang sudah ditentukan dan langsung ikuti arahannya.
Tidak mungkin sebuah penduduk itu kan 100% ya hitungannya kan.
Jadi itikat buruknya juga sudah kelihatan di situ.
Hasil laut, hasil tambak, bawanya ke sini.

Kepada transaksi itu kepada.
Dan pada saat voting-voting itu di belakang layar gerilyanya juga.
Jadi pastilah semua program pemerintah itu.
Memang sudah disediakan ada 10 kantong parkir sepeda motor.
Hingga sejumlah hotel yang akan menjadi tempat karantina.
Nah, nanti pasti bakal rame juga, nanti kan infonya kan mau banyak kulineran.
Jawa Barat tertinggi, Jawa Timur, Jawa Tengah.
Dan satu hal lagi nih yang harus diperhatikan.
Mengapa harus dihubung-hubungkan ke mana-mana itu?
Kalau memang belum, apa yang dirasa sebaiknya lebih mendesak diambil responsnya oleh pemerintah?
Sama minuman juga, minuman yang kayak es jeruk atau sebuah gitu sih biasanya.
Apen Bayeren adalah sebuah tradisi khas Biak Numfor.
Tapi di hari itu biasanya lebih banyak sendiri berarti.
Nah, kalau misalnya sunblock itu yang benar-benar dia melindungi kulit kita.
Jadi menjaga sesuatu yang lama yang baik kita jaga.
Dengan hadiah Raja Median.
Indonesia yang ada di sana seperti apa kalau di sana?
Yang ada di berbagai tempat.
kebetulan saya juga di samping jasa marga juga ketua asosiasi tol ini
Jadi membangun ekosistem ini juga harus sampai dengan hilirnya.
Tidak boleh kalah lawan Irak, menang lawan Vietnam, lawan Jepang gimana nanti gitu ya.
Ini yang bisa menurunkan produksi secara tajam.
Warisan lahan yang berhektar-hektar dari orang tuanya menjadi alasannya mau tidak mau kembali ke sektor pertanian.
Museum ini berada di kawasan Sudirman, Jakarta Pusat.
Ah, gue lanjutin, ah, gue pengen nambah inovasi ini, nambah inovasi.
Saya kesandung aja, kayak kesandung gitu tuh, aduh.
Skor. Kita harus butuh pembuktian karena.
Lu yang 3 tahun di Rusia aja nggak gini amat ya.
Itu film dokumenter.
Ini ceritanya tentang seorang pria miskin.
Selalu saya pesan sih apa itu namanya.
Jadi kita sudah bisa mendapatkan kedua flight recorder atau rekaman penerbangan black box.
Yang namanya sit up itu kan latihan untuk memperkuat otot perut.
Bapaknya itu Presiden Jokowi.
Walaupun melalui proses quality control yang panjang, tidak menutup kemungkinan air ledeng ini tercemar.
Terendah itu tahun 2007 itu sekitar 5,4%, 4,7%. Tahun 2000.
Sejuknya air telaga Samares langsung membuat saya merasa segar.
Asal mereka memenuhi berbagai macam persyaratan.
Itu kita selalu siapkan peralatannya.
Pupuk untuk tanaman ia buat sendiri dari olahan sisa sisa kotoran hewan ternak.
di kampung ini sudah ada bakpia itu dari tahun seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan
Masjid Gede Kauman adalah masjid tertua yang dibangun bersama Keraton Yogyakarta.
Itu bisa masuk ke Jakarta Cikampek.
Komentar Anda seperti apa, Pak Andreas?
Ya, tapi juga jangan terlalu langsung yang baru belajar.
Sehingga hari ini waktunya kita melakukan intervensi.
Harapan kami semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi kita.
Tapi yang agak bahaya itu sebenarnya yang jenis kedua.
Harga jual brem bervariasi mulai dari
Jadi benar-benar siapa pun dengan mungkin hanya dengan mengasih KTP gitu ya.
Dengan sudut sekitar 15 derajat.
Harapannya tentu semua daerah juga bisa mampu dengan strategi strategi tertentu.
Bagi kita sekarang, warisan sementara disiapkan.
Khusus untuk daerah-daerah yang terutama adalah asal dari orang-orang yang mudik.
Kondisinya kurang lebih sama.
Berhasil dievakuasi dengan selamat dalam hitungan menit.
Dengan syarat daun tidak rusak, tidak busuk, dan memiliki panjang sekitar 60 cm.
Kita kontak ke KBRI.
Dan berolahragalah dengan cara yang dapat menekan resiko cedera seminim mungkin.
Salah satu momentum terbaiknya adalah ini.
Kalau kita lagi menang, kita di atas angin.
Ada satu yang lebih kompleks, kemudian yang satu lagi lebih simpel begitu.
Dan 40 menit sebelum keramas mandi pagi itu saya pakai hot oilnya.
Bikin aja event streetball yang lu suka.
Mengkomunikasikan masing-masing kebutuhannya itu seperti apa.
Sehingga perlu saya ingatkan,
Sebagaimana kita ketahui bahwa surat edaran Kementerian Agama nomor 3 tahun 2020.
Nah, ada yang mau coba membudidayakan ikan bawal? Hati-hati ya, terluka tangannya seperti saya.
Baru pertama kali masuk ke sekolah?
Israel dan Hamas untuk melakukan gencatan senjata.
Nanti bakal ada nambah sesuatu gitu kan.
Ketika gerbong sudah kosong, apakah sudah selesai pekerjaan? Ya, waktunya masuk dong.
Nah, bagaimana nih para generasi Z maupun kita yang cenderung seperti itu?
Gula bahkan sangat dibutuhkan sebagai bagian dari karbohidrat yang memiliki banyak fungsi baik.
Jatuh pada hari Kamis tanggal 23 Maret 2023 Masehi.
Terlibat situ untuk melayani atau membantu ya.
Sempet gak sih atau pas lagi waktu pas di SM ikutnya?

Pengantar hukum acara konstitusi.
Menelusuri adanya iklan ini.
Apalagi untuk meyakinkan seorang Yosua Jojo untuk main lagi gitu di Liga Pro.
Mangga urang ngaos sholawat ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Saya kira saya yakin pemerintah sudah mempertimbangkan secara efektif terkait dengan angka-angka ini.
Rasa rujaknya dapet sama rasa es krimnya dapet, jadi.
Ibu Dewi, kalau kita bicara soal pandemi COVID-19 ini khususnya di Denmark.
Bahkan ada sebaliknya, anak SMP sekarang sebulan habis 2 juta buat kuota aja.
Auto throttle pada saat pesawat terjadi.
Kita udah sempet bilang ke referee-nya gitu kayak,
Itu yang bekerja bekerja.
Terus kemudian yang kedua, bisa meningkatkan risiko cedera.
Berarti. What do you mean ijazah? What is that? Ijazah tuh apa ya, Chen?
Jadi ini padahal sejak dulu HPP sudah kami usulkan untuk segera dinaikkan.
Yaitu di mana ketika truk ini berhenti di perlintasan kereta.
Uzbekistan membuka keunggulan melalui gol Husain Norchaev pada babak kedua di menit ke-62.
Cost operasional itu pelaku usaha tiap tahun meningkat ya. Sehingga kuncinya dari harga.
Tapi konservasi sejatinya bukan hanya menjaga.
Languages. And so when I moved to Indonesia.
Pasti, karena Badan Pangan Nasional kemarin memang mempropos kenaikan harga GKP 20.
Laurentius Stephen Oi akan pensiun di
Dan 300.000 per jam untuk jasa instruktur.
Tapi Greenpeace Indonesia menyebutkan luas deforestasi hutan di Indonesia dalam 5 tahun terakhir mencapai 2,13 juta hektar.
Tetap bawang mahal nggak dikurangi.
Tapi ya ini bukan pembangkangan konstitusi lagi.
Anggota Komwasjak yang baru dilantik ini berasal dari berbagai latar belakang keilmuan dan keahlian seputar perpajakan serta termasuk tokoh anti korupsi.
Akhirnya gue dikasih nonton bareng NBA waktu itu segala macam.
Kedua banyak legend.
Walaupun mungkin pembalap lain tahu ya gue perempuan.
Akselerasi digital di berbagai sektor terus digenjot guna memulihkan kondisi ekonomi termasuk sektor industri aviasi.
Hal tersebut menandakan bahwa imunitas masyarakat Indonesia.
Akhirnya begitu gue bawa kamera gue, begitu nyampe di sana juga.
PT Kereta Komuter Indonesia membeli kereta bekas dari Jepang.
Untuk pilihan berbuka lainnya adalah Intercontinental Jakarta Pondok Indah.
Melangi berasal dari kata mulangi yang berarti mengajar.
Maka perlu ada bauran energi yang digunakan tadi.
It's hard to say. I mean, I
Kalah memang sering kali menjadi momok ketika seseorang akan atau sedang berkompetisi. Kalau
Terkait pewarna dan bahan untuk membatik,
Kita tahu sebetulnya memang salah satunya adalah cuaca ekstrim, Bang Ari, yang menyebabkan banjir.
Untuk menikmati beefless cheeseburger,
Adalah keluarga yang sangat kaya.
Ini sudah hadir di istana untuk kemudian melaksanakan agenda makan siang yang diundang oleh Presiden Joko Widodo.
Maupun di bukan hanya di LSM.
Kita nggak tahu. Tahu nggak asalnya dari negara mana? Kue sus nggak tahu. Nggak. Nggak tahu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Untuk mengetahui jalan kembali kepadamu.
Dan ini juga sudah data dari Harbolnas juga bahwa.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Untuk mendapatkan sarinya, air tape harus direbus hingga mengental.
Ya soalnya kalau gue lihat juga squad tuh sebenarnya ada banyak yang senior juga kayak Rizky Effendi, kayak Oki Wira.
Yang dinamai Rumah Instan Sederhana Sehat atau RISHA.
Lalu apa nama rakyat mengkritik juga tidak diindahkan karena itu prosesnya sudah jalan gitu kan.
Lu fisik mau kayak siapa kalau misalnya ada pemain basket?
Artinya masyarakat kan yang ikut membiayai negara ya kan, apa namanya kan.
Dia mesti diterbangkan ke Manado atau ke Makassar misalnya.
Atau ada aliran generasi kekinian yang mungkin akan memberi nama anak mereka dengan sebutan Farel, Aurora, atau mungkin Sheryl.
Harga yang ditawarkannya cukup terjangkau, berkisar antara 250.000 hingga
Kemudian kebijakan besarnya PSBB.
Baik dari pihak Kapolres ataupun Kapolsek begitu.
Health conditions and that maybe accessing services might.
Tema debat yang ditetapkan oleh KPU.
Corak dan warna pembuatan batik tulis milik Mbah Sum masih klasik.
Ini tahun ini hampir dapat dipastikan.
Dan beritahukan tentang Radio Advent Suara Pengharapan.
Rata-rata mereka melakoni profesi kuli panggul bahkan sudah turun-temurun.
Padahal kan kalau entertainment, entertainment saja.
Tapi kalau terjadi full ground operation.
Tidak ada salahnya singgah kalau sedang berkunjung ke Yogyakarta.
Nah, sementara Anies, mereka bermain di sela-sela pertempuran antara Ganjar dengan Prabowo.
Kemudian tidak harus membatasi para distributor yang selama ini sudah menjual gitu ya.
Tutup pentil ban karakter ini dijual dengan harga 120.000 per pasang.

Nah, ini rapel 3 bulan uangnya agak banyak. Jadi ada permintaan 5 hari mendadak, pasar kurang suplainya.
Sih memang jauh lah, Koyus jauh, jago banget gitu. Jadi kalau misalnya.
Korban yang terjadi pada kecelakaan tersebut.
Jackmania-nya ada. Nah, ini harus diantisipasi.
Kandungan kolesterol dalam sebutir telur asin yang biasa kita temui.
Hal ini tidak berarti Anda harus berhenti mempelajari suatu alat musik.
Beserta dibantu oleh apa namanya moving, jasa pindahan rumah lah.
Mulai dari jam 5.30 sore hingga jam 8 malam.
Kebetulan mungkin gue salah satu dari sedikit streetballer yang bisa ngebungkus itulah.
Geng apa oknum-oknum itu memang.
Masa PJJ ini. Memang.
Setelah adonan tercampur sempurna dan mengembang, siapkan loyang dan isi sesuai dengan ketebalan yang diinginkan.
Dia mengajar anak-anak yang lebih kecil bagaimana menyelinap melalui hutan tanpa bersuara.
Yang tidak ada hubungan dengan konteks debat tadi malam mengenai hubungan internasional.
Memang masalahnya nanti di arteri ya Pak ya. Nanti itu memang harus diatur kembali.
Seperti kampus-kampus perguruan tinggi.
Tertawa, sedih, takut, dan lain sebagainya.
Contest, I've never seen him make less than 8 out of 10. Ever. Always.
Pakai air galon ya. Berarti ini nggak buat konsumsi lah ya, Bu.
Atau emang fokusnya ke yaudah gue main di liga mahasiswa aja deh dulu. Rubama.
Jangan dicampur adukan dengan agenda reforma agraria.
Namun pembuatan teh tetap dilaksanakan sesuai waktunya dan disajikan untuk Gedong Prabayeksa.
Namun hal ini tidak berlaku untuk air ledeng yang tercemar logam berat.
Jadi pikirannya kalut gitu.
Salah satu penyakit yang berbahaya yaitu rabies.
Ruli justru menganggap AI atau Artificial Intelligence.
Dan bersedia melakukan apa pun.
Dan juga tentunya tadi pemulihan ekonomi nasional ini juga khususnya dari sisi
Serta bertemu dengan sesama sedulur sikep.
Nah, tantangannya sandal-sandal ini adalah sandal handmade yang tidak ada alat pencetaknya.
Individu ini perlu untuk mengenal dulu masing-masing gitu ya.
Terutama karena cuaca cenderung sejuk selama musim itu.
Ketika memilih instansinya dan lain lainnya.
Mulai dengan mengistirahatkan mata secara berkala hingga melakukan senam mata.
Saya ingin mengangkat kembali sebenarnya.
Menurut Permenhub Nomor 45 Tahun 2020, pada pasal 5 dijelaskan bahwa sepeda listrik hanya dapat digunakan di kawasan pemukiman, kegiatan Car Free Day, dan kawasan wisata.
Dan tidak akan pernah habis-habisnya.
Apakah sumber gempa tersebut dekat dengan pemukiman?
Namun kalau daratan dengan terhubungnya jalan tol Trans Sumatera, ini pilihan-pilihan orang Sumatera Selatan ini ya.
Wanita berusia 85 tahun tersebut meninggal dunia setelah menjalani perawatan selama 10 hari di rumah sakit.
Mbak, untuk molding cetakan kita.
Kenapa posisinya sangat strategis juga? Posisinya strategis.
Dan mengambil sesuatu yang baru.
Atau lebih murah dari produk BBM yang dijual oleh SPBU swasta.
Sementara wedang jahe bisa dinikmati dengan membayar Rp10.000.
Itu kita nggak perlu lagi repot-repot translate sendiri.
Tapi hanya untuk take away order.
To have a fairly significant impact in the market. Pengumuman ini hanya berupa rancangan yang akan diputuskan pada bulan Mei setelah masa konsultasi dan akan diterapkan.
Tapi kalau presiden kelihatan punya kecenderungan pada paslon tertentu.
Pas Mede mudah-mudahan kepolisian sudah mengantisipasi sehingga tidak ada penutupan lajur.
Dan kami juga akan terus memantau perkembangan.
Tapi terlepas dari itu semua, karena ini sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Saya pingin semua kru dan cast kita punya suara yang sama melihat dan visi yang sama melihat isu ini juga gitu.
Kalau sebatas katakanlah penculikan konvensional.
Dan selain secara amal itu jadi amal jariah.
Dan itu saya melakukan sengaja.
Selamat siang Bapak-Bapak, salam sehat selalu.
Kalau udah expert langsung lompat juga boleh.
Yang pasti sih jago, terus dia tahu kapan mau poin, kapan mau passing.
Hampir 2 tahun telah berlalu sejak dimulainya gerakan perempuan kehidupan.
Setan jauh lebih sulit.
Ya, PAN juga tidak melihat adanya cawe-cawe Pak Jokowi ya ke pemilu ini, Bang Mas Viva.
Jadi kita dari sisi Indonesia kita masih optimis ya.
Warga tak mengira akan banjir sehingga tidak bisa menyelamatkan barang juga kendaraan.
Kalau misalnya dari pandangan gue pribadi sih, ini dari gue ya, dari gue pribadi sih gue
Ini sesungguhnya yang harus dipersiapkan oleh pemerintah.
Nah, itu apa yang dapat kita kerjakan?
Dan janganlah memudarkan pengharapan kita.
Inflasi kita terjaga di level 3% misalnya.
Saya sih mah segini ya.
Mulai dari kasur, meja, kaca, sepeda motor, sepeda goes, kulkas, televisi, semuanya siap dikirim.
ntar malam gue akan foto ya.
Like if you can learn to work hard, you can do so well. Yeah. So it's
Kalau stroke biasanya hitungan jam, ya, dia sudah tiba-tiba demam tinggi tanpa ada penyakit apa pun.
Dan supaya kita tahu, akibat super El Nino, kekeringan ekstrim diprediksi akan berlangsung hingga awal
Oleh sebagian saudara-saudara kita seperti di Aceh.
Nah, itu dia tadi cerita saya bersama dengan salah satu pahlawan delivery.
Bayangkan ya, itu mengapa Celebrations dibuka dengan C atau choices, pilihan.
Platform digital itu kan kepada YouTube atau TikTok dan lain sebagainya lah ya.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Karena lokasi untuk kawasan hijau yang lebih luas jarang ditemukan dan mahal, kota-kota kini semakin beralih ke solusi ini. Meskipun taman.
Kemudian memasukkan kertas atau tisu ke dalam wadah.
Ini adalah nama-nama yang tergabung di grup 3 dan memberikan respon bahwa semua topik siaran Radio Advent Suara Pengharapan adalah siaran favorit.
I don't want to be the one sitting in the stands watching.
Dan saya kira di mana pun juga ya, tidak ada yang melakukan pengawasan surveillance ya.
Kapasitas maksimum pengunjung 50% dan mal buka hanya sampai pukul 8 malam.
Dapatnya jadi kecil dan dapatnya kecil itu.
Sehingga harganya terakumulasikan pengiriman pertama itu dari pengiriman kedua.
Proses pembakaran biasanya akan berlangsung 5 sampai 6 jam.
Jadi kita kalau pas dapat bola, lihat dia kosong, kita harus passing dia.
Di situlah nanti terjadi seleksi alam.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Jadi peranakan Malaysia kayaknya banyak di sini, mungkin lebih banyaknya orang-orang pagi-pagi itu kayaknya kopitiam lebih enak deh.
Di lintas utara sudah ada double track Jakarta Surabaya.
Datang 5 tahun kemudian.
Ini telah menculik sedikitnya 287 murid.
Ya, pertama memang saya mencari anak muda ya.
Dan kerabat pelaku yang telah mempersiapkan makam sejak sore hari.
Tari gaya Yogyakarta dibagi menjadi tiga karakter.
Kalau berbicara program yang memang spesifik, mungkin saya akan bacakan karena memang panjang banget.
Menyiapkan pemimpin masa depan. Ya.
Aduh, bunyi. Dorong, ini mepet.
Padahal pengen ngelanjutin dari dulu tuh pengen ngelanjutin.
Berangkat semua? Enggak, running target doang.
Kurangilah kesalahan-kesalahan yang minor-minor tadi ya, Bung Yos ya.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Allah,
Ned Anson pindah dari South Yarra di Melbourne 7 tahun yang lalu ke Geelong.
We've been in crisis for over 2.5 years now. I mean, we declared a
Lagi-lagi, banyak yang menilai Pras tidak layak di timnas karena penampilannya sempat menurun pada awal laga.
Agar panas tidak tertahan di satu titik yang membuat kematangan cobek tidak merata.
Dan kemarin sudah dalam pembahasan menyeluruh.
Nah, ini persoalan persoalan yang harus kita hadapi.
Lukisan di payung-payung ini adalah karya seniman lokal Kota Pematang Siantar.
Sedangkan kalau yang dispepsia organik atau yang memang benar-benar ditemukan kelainan di dalam
Biasanya, pendekatan ke paranormal akan dilakukan oleh tim sukses terlebih dahulu.
Dalam arti program diversifikasi pangan sampai detik ini, itu program yang hanya wacana dan jargon semata.
Meski tinggi badan bukan segalanya bagi seseorang, Desi yakin ini dapat membantu anak-anaknya mendapatkan pekerjaan di kemudian hari.
Tapi pastinya yang ini ya lah ya, kuliahan yang ada basketnya lah ya.
Terus mengedukasi masyarakat kita.
Kalau sudah begini, tidaklah mengejutkan jika tersiar kabar banyak caleg yang stres, depresi, bahkan kena gangguan mental.
Seorang perupa Australia modern dari abad ke-20.
Jadi sekali lagi ini adalah upah minimum.
Awalnya, pasar ini hanya buka setiap Senin.
Korelasinya sebetulnya kan hari ini karena memang memasuki masa panen.
Sekarang insya Allah akan diadakan lagi untuk tahun ini.
Dan ia berhenti pada hari ketujuh.
Wah, sudah menggiurkan nih olahan mangut beong.
Tapi kalau kita lanjutkan, harus ada jaminan bahwa nanti APBN yang kita kerahkan ini.
Full gitu ya, Mbak ya?
Menawarkan warna lain keindahan tanah Indonesia.
Festival ini. Jadi bagaimana menurut Bu Diah?
Lawan keduanya Vietnam, bisa dibilang relatif paling ringan di grup ini.
Data harian kasus COVID-19 nasional menunjukkan
Ku rindu selalu menyenangkanmu.
Bagaimana kalau presiden yang dianggap melakukan pelanggaran?
Baik Pak Alex, tapi dalam situasinya Pak hari ini sebetulnya dari data dan angka ya, mungkin pantauan Satgas itu.
Habis itu mau ngikutin mama juga kan.
Untuk minumannya tersedia beragam kopi dan teh tarik khas menu peranakan.
bagaimana cara menghidupkan suplemen
Karena bahan utama sambalnya adalah cabai dan tomat mentah.
Dan sampai saat ini masih ada 12 kecamatan yang terdampak.
Kemudian kedua ditabung atau diinvest, itu yang kedua.
Target-target penerimaan yang dinaikkan.
Kalau misalkan panas, tidak kepanasan.
Baik, pada kesempatan ini saya akan sapa para pendengar yang sudah memberikan respon untuk posting pilihan kami, yaitu siaran favorit.
Sekaligus menjawab persoalan yang menurut UNICEF masih menjadi permasalahan di sekolah-sekolah.
Meskipun banyak negara yang sudah mulai mengurangi penggunaan batu bara.
Mungkin karena goyang-goyang jadi bagus tek gitu.
Sembari ngabuburit, menanti berbuka puasa dan beribadah jamaah.
Huruf B untuk belief atau dalam bahasa Indonesia adalah percaya atau kepercayaan.
Konstitusi kita betul-betul apa ya? Aduh, saya nggak punya ungkapan kata yang lebih pas lagi.
Yang baik tuh pasti ya kemarin kita bisa juara SEA Games.
Nggak masalah ada yang nanya. Iya.
Ini katanya ada tiket terusan juga untuk sampai ke Coldplay, Pak ya?
Ruli Files kali ini akan mengajak Anda menyusuri kasus curanmor.
Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Mengingat sebenarnya ada tindakan lain, stimulus lain.
Untuk mendapatkannya, salah satu cara adalah dengan melakukan terapi kecantikan.
Dalam kasus mabuk di tempat umum.
Nah, sebenarnya ada nggak sih aturan yang mengurusi tentang barang bawaan di atap mobil?
Pada tahap selanjutnya menutup bagian bawah.
Backbone dari ketahanan energi nasional kita.
Di SPH Sentul dulu dan sekarang.
Shortcut nih. Sekarang kan bagaimana?
Jadi kalau untuk, ya sebenarnya saya pengen juga bikin di kampung, tapi kan kalau untuk, ya untuk bisnis mungkin ya, untuk investasi kan harus dilihat langsung.
Ini dia nih salah satunya, kerupuk mie kuning yang bisa dipadukan dengan ragam sajian.
Dan malam ini saya akan berbincang dengan psikolog klinis Mbak Anggiastri Hanantiasari Hutami.
Namun Mario Dandy sudah kita dengar.
Yang jelas, olahraga menantang ini memiliki resiko cedera yang cukup tinggi.
Tahun 10 tahun kemudian 2018 sudah 27,6 juta ton.
Wah, ternyata rata-rata memang pernah punya pengalaman menggunakan aplikasi kencan online ya.
Maka penyakit itu menjadi endemis.
Nah, makanya semua pemimpin di sini mungkin ada yang menjabat dari Pak Kapolres.
Anda yang tetap setia dengan kami Radio Advent Suara Pengharapan.
Karena setiap saudara membantu orang lain.
Hewan langka untuk pelihara atau diperjualbelikan didapatkan dari penangkaran, bukan dari alam.
Karena tidak semua kesempatan manusia mendapatkan kesempatan untuk maju pencalekan.
Pasti ngejepret situ begitu dapet.
Ini sebenarnya si malakama menurut saya.
Seperti yang tadi disebutkan sebelumnya, di Korea ada panganan khas yang dimakan di hari Seollal ini.
Tetapi apa pun yang bisa.
Jadi emang lebih berat lah.
Menurutnya, tidak sedikit pengendara yang masih memiliki stigma negatif terhadap pengendara sepeda.
Mungkin kita bisa akan belajari beberapa bagian macam kehidupan masa yang datang.
Sebenarnya posisinya tuh udah agak sedikit tersisihkan nih.
Tapi rusak total sih tidak. Berarti kalaupun dikonsumsi masih ada gunanya.
Nama Andakara Prastawa sudah tidak asing di telinga penggemar olahraga bola basket.
Tetapi ada beberapa proses yang memang harus kita lalui.
Soalnya kan kadang kita ngeliat banyak warga-warga yang jualan juga.
Kesiapan langkah memulai hidup baru.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Yang sudah dirilis oleh Polri, jumlah aset yang sudah diambil begitu.
Namanya bakso loncat, enggak ya, enggak harus loncat.
Sayangnya, furniture yang paling sering bersentuhan dengan kulit manusia ini.
Terlalu direspon sih.
Hanya dengan membayar tiket Rp30.000, wisatawan yang biasanya berasal dari luar Yogyakarta.
Nah, ini di Indonesia masih terbalik.
Yang kedua itu mungkin pengaruhnya adalah kalau misalnya barang-barang yang kita beli itu adalah barang-barang lokal.
Itu yang terjadi di Bali saat ini.
Di antaranya Jakarta, Bekasi, Pekalongan, Semarang, dan Sidoarjo.
Kita bersedia kok mengawal ibu gitu ya gitu.
Untuk bisa membeli rumah pertamanya.
Kalau dia tidak ada masalah, dia boleh dilahirkan di puskesmas.
Hal ini memungkinkan kita untuk menghargai dan mengakui warisan keanekaragaman budaya Australia yang kaya.
Yang mengakibatkan ledakan campak di seluruh dunia.
Dengan menurunnya jumlah anak-anak berusia 0 hingga 14 tahun.
Masyarakat akan memberikan dukungan total.
Starting price dari Toyota Agya masih di angka 160 jutaan.
Damar, menarik ketika Anda mengatakan bahwa di sana juga disebutkan ada fenomena medan magnet yang bisa menyebabkan truk tersebut mati begitu.
Iya, iya, betul. Itu yang pertama sih.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kalau sebelumnya sampel PCR itu diambil dari hidung dan tenggorokan, ya, nasofaring dan orofaring.
Akhirnya kita bertujuh ya, dari 12 main itu dicoret.
Silahkan dibicarakan di bipartit masing-masing perusahaan.
SPBU ini beroperasi mulai pukul 8 pagi hingga pukul 10 malam.
Mengandalkan sumber daya alam yang ada di sekitar.
Tapi tidak semua orang suka berolahraga dengan bantuan aplikasi.
Seseorang itu akhirnya bisa melalui tahap-tahap ketakutan itu sedemikian rupa.

Amerika negara superpower yang mengkampanyekan mengurangi batu bara.
Ini didesain untuk memberi kenyamanan beribadah dan memuliakan tamu yang datang. Meski kapasitas masjid mampu menampung 2.500 orang, di bagian luar.
Seringnya puskeswan ini menangani kucing dan anjing, namun tidak jarang juga mendapat kunjungan dari kelinci, unggas, dan hewan ternak.
Cabai sekarang jual 80.000 kan. Biasanya kan cabai paling 20-30.
Gue aja capek yang nontonnya. Gimana yang main gitu.
Yang menjual kembali beras yang mereka beli untuk dijual secara eceran.
Sekaligus fungsional pemeriksa pajak pada Kanwil DJP Jawa Barat II, Alfred Simanjuntak.
Kalau Anda membatasi saja jumlah pengunjung.
Banyak sisi bahwa yang paling penting ya sudah terbukti dan meyakinkan bahwa ini memang penganiayaan dengan perencanaan.
Jadi saya udah nggak bisa ngebayangin lagi apa yang akan terjadi.
Dengan masyarakat suku Dayak dan Melayu.
Pertimbangan mereka adalah soal keamanan gitu ya. Betul.
Tentunya Pak Presiden sangat concern.
Yurisdiksi ini bukanlah pertama yang menentang dampak.
Kenapa? Karena kita ini APBN kita sedang minus gitu kan.
Rame banget fans-fans Virgoun yang dateng.
Different times. Sometimes they are together.
Itu gue nggak mau sama sekali ada kelihatan ceweknya.
Sultan sama si Adit pertama gabung langsung bubar.
Karena Bapa berikan kami kesempatan.
Kita tuh ada sekitar 96-an.
Dan kita ingin semuanya bangga bahwa kita adalah salah satu negara yang sumber dayanya ini sangat sangat diverse ya.
Ya, hancur dikit, berarti saya kurang padat nih tadi ngisinya ya.
Kampus memang seharusnya merdeka dan memerdekakan.
Ini apa nanti payungnya di bawah Kemenkes?
Yang tinggi juga terhadap bola basket yang udah membesarkan namanya dia.
Apakah ini kemudian artinya Indonesia saat ini memang benar-benar ada di kondisi darurat keamanan siber, Mas Ruby?
Hasil studi kita yang kita lakukan di trenching, tepatnya di daerah kilometer 21 di daerah Batu Lonceng.
Yaitu pada tahun 1755 dan selesai pada 17.
Dan kemudian membukakan jalan bantuan kemanusiaan.
Cuman mungkin harus diperhatikan jangan sampai terlalu malam.
Itu tingkat kesehatannya sudah lolos verifikasi.
Di mana pemerintah saat ini tengah menggalakkan upaya preventif dan promotif untuk meningkatkan derajat kesehatan masyarakat.
Bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Kalau sekarang kan mau dikenalin, ya kenalin aja dulu ke rental.
Pak Joni, kita sama-sama sedang menyaksikan satu gambar.
Namun itu akan segera berakhir.
Ada nama baru dan mulia.
Yang jangan dilakukan adalah merasa bahwa.
Yang menyebabkan kadar glukosa dalam tubuh turun.
Bahwa pemerintah ini testing the water, coba-coba.
Ternyata banyak dimunculkan dari.
Sehingga dapat membantu mengatasi tingkat kekosongan yang sangat rendah.
Olahraga menembak ini selain mahal juga.
Entah emas dunia ataupun yang jelas emas global ya sepertinya.
Yang harus berjuang keras di.
Bude Tati mendapat orderan lebih dari 20 ribu toples kue kering berukuran 500 gram.
Fahmi mengatakan ia merasa lebih nyaman menggunakan sepeda sebagai moda transportasi karena ia dapat mengatur kecepatan lajunya sendiri tanpa harus khawatir akan situasi serobot menyerobot di jalanan.
Menghargai nilai sosial budaya setempat.
Meter di atas permukaan air laut.
Memang sudah dilakukan pembenahan, umpamanya Solo ada batik Solotran, di Banyumas ada.
Pak Prabowo juga punya.
Bisa mencapai ratusan kilogram.
Indonesia akan patuh kepada undang-undang ini.
Tidak hanya pakan, tentu ada juga vitamin ya dan perlengkapan lainnya.
Nah, mungkin itu bisa menjadi inspirasi membuat bubur kacang hijau yang enak. Robi Sofwan Amin, Probo Kushartoyo, Banyumas, Jawa Tengah.
Justru malah kayak aku setiap tanding sama Kak Pras itu kayak selalu punya goal sendiri gitu.
Bila nanti aku pulang ke rumah.
Itu pasti ada kata-kata batu bara atau coal ya. Betul.
Jadi ibaratnya yang juara Asian Games, SEA Games, Olympic itu sama. Sama.
Wah, akhirnya lepas nih gitu dari. Jadi.
Nah, tapi kita kan juga nggak bisa nih bikin yang prasmanan seperti biasa lah.
Kami memang melihat bahwa pertumbuhan ekonomi kuartal kedua ini setidaknya tumbuh 6%.
Mungkin sekarang anak-anak sekarang, "Ah, gue pengen jadi Muhammad Sejahtera ah," gitu kan. Jadi atlet menembak. Yang menembak ya.
Korban baru sadar ketika sang pemuda raib dengan motornya.
Setelah gue melalang buana lah balapan gitu.
Kita lihat keluar nggak ada teleskop gitu.
Kemudian kalian viral di media sosial dengan Lathi.
Karena mereka itu kurang latihan menurut gue.
Teman-teman secara keseluruhan ekspektasinya tinggi untuk bisa lolos di Piala Dunia.
Jadi gue mulai berpikiran ya emang saatnya udah pisah aja lah.
Vaksin kucing ini sebulan kemudian itu harus diulang.
Dan kita menginginkan bahwa pemilu itu adalah bagian dari proses pendidikan politik rakyat.
Jadi santan yang dihasilkan masih segar.
Bareskrim melaporkan soal.
Sekolah ya, untuk sisi prokes itu tadi ya.
Ya, mereka adalah pahlawan super yang berada di jagat bumi langit.
Ini juga pakai yang namanya kangbao.
Sambut dengan nyanyi, yang berdosa pulang.
Terus juga acara acara khusus menyambut Ramadan juga ada.
Angka dari Kementerian Perhubungan.
Selain itu di Jawa Tengah, tepatnya Wonosobo dikenal sebagai salah satu wilayah penghasil kopi dengan kualitas unggulan.
Pihak sekolah bahkan menggratiskan seragam sekolah, memberi tabungan untuk siswa, hingga memberikan uang transport sebesar Rp150.000 per bulan.
Perjalanan tersebut akan dilakukan menyerupai pelayanan secara komersial yang akan beroperasi pada 18 Agustus mendatang.
Bawal berukuran besar sekitar 500 gram dijual Rp40.000 hingga Rp50.000 per kilogram.
Jadi target 4 juta itu bukan hari ini, itu 2000.
Seperti Bogor pada 24 September, Surabaya pada 25 September, dan Yogyakarta pada 2 Oktober.
Pendengar Abbas nih.
Stephanie Bashir dari Nexa Advisory menyarankan.
Kemudian dari teman-teman sendiri sejak semalam begitu saya mendapatkan informasi terkait hujan.
Kepikiran gak sempet pengen nerusin profesional atau enggak?
Biar supaya ngamatin korban ya.
Di Bandung, Jawa Barat, Iqbal Aminullah mengolah limbah ampas kopi menjadi tali jam tangan yang unik.
Tapi kalau saya lihat dari draft SKB.
Hiu paus merupakan kelompok elasmobranchi atau ikan bertulang rawan dan tergolong satwa karismatik.
Paling satu dua udah bagus lah sehari. Kadang nggak ada sama sekali yang masuk.
Racikan bumbu seperti garam hingga kencur ditumbuk bersama bumbu kacang racikan.
Mungkin 60% vaksin kedua.
Ya, saat ini saya sudah berada di Jalan Raya Mampang dan kalau kita bicara bagaimana sih cerita para pekerja malam ya di saat bulan Ramadan.
Apakah ke depannya akan ada preseden ketika MK memutuskan suatu undang-undang? Yang paling pertama,
Namun bila Anda memutuskan untuk berlatih olahraga menggunakan aplikasi,
Konsumsi makanan dan minuman manis akan lebih baik.
Start young, they actually have talent, right? They get to train when they're young. They train.
Agar menghindari penularan penyakit ini.
Untuk mencapai kekenyalan yang diinginkan.
Hingga menjadi semakin enak dipandang.
Ini lagi ngisi. Berapa hari lagi, Bang, biasanya?
Anda hanya perlu membayar Rp100.000 untuk menyewa papan selancar yang bisa dipakai sepuasnya di hari tersebut.
Ika, wisatawan asal Temanggung ini sudah lama berlangganan membeli bakpia yang ada di dalam Kampung Pathuk.
Keduanya bertujuan untuk memberikan pengunjung pengalaman bersantap eksklusif.
Tapi ini juga Pak Prabowo yang saya hormati, kita banyak memberikan perhatian pada aspek kuratifnya.
Ya, maksudnya kan target Olimpik itu kan udah tercapai.
Kalau ada jalan yang rusak segera perbaiki.
Para pejabat Ukraina mengatakan serangan pesawat yang tidak berawak Rusia di kota Kharkiv.
Ini jalan tol ini sepanjang 61,7 km dengan investasi mencapai 4,9 triliun.
Beberapa peralihan tersebut, kalau tahan tahun 70-an, gandum masuk ke Indonesia itu kira-kira akhir tahun 60-an.
Tidak ada sisa-sisa bangunan lama.
Gue suka menarik, selalu menarik kalau ngobrol sama orang yang experience-nya banyak di luar.
Hiruk pikuk antara penjual dan pembeli tampak tidak pernah mati di tempat ini.
Kalau nggak SMA, kalau nggak yang pro gitu kan.
Dan kemudian persepsi kita jadi tercampur aduk.
Activates opioid.
Jadi pagi-pagi nyiapin makanan dulu biar nggak bolak-balik.
Selain pelabuhan penyeberangan ada pelabuhan laut juga.
Ku berdoa agar hati dapat tumbuh beriman.
Saya apabila jadi presiden, saya akan bawa internet gratis ke seluruh desa di seluruh Indonesia.
Tetapi kemudian seolah it anytime, any time bisa menunjukkan.
Tapi tenang, walau tidak menggunakan bahan pengawet, roti hangat bisa bertahan selama 3 hari.
Terakhir, siapkan senyum terbaik kita.
Dikatakan intinya kalau ada hukum.
Juga soal kepindahannya ke Satya Wacana nih, Bu kan.
Data yang itu merupakan data orang miskin dan rentan miskin itu sangat valid by name, by address gitu ya.
Tidak apa yang hoax, tidak boleh mempublish yang bertentangan dengan hukum.
Namun, kesenjangan serius lainnya masih tetap ada.
Agar para tamu yang hadir dapat mencoba berbagai pengalaman yang unik.
Apalagi yang kerja pariwisata itu kadang-kadang dia masih banyak kewajiban-kewajibannya yang harus dipenuhi.
Kabupaten Subang terkenal menjadi salah satu daerah penghasil buah nanas terbanyak di Indonesia.
Akhirnya udah dihajar, dihabisin.
Kita ngomongin soal sebuah produk legal, itu tidak bisa diselesaikan hanya dalam omongan 3-4 orang aja kan.
Saya kira itu saja, selesai.
Namun dalam situasi tertentu seperti mudik, tidur di dalam mobil di rest area tidak dapat dihindari akibat kelelahan.
Ataupun tidak eceran karena memang harus dijual dengan minimal pembelian itu satu karung.
Baik, ada penguatan stok pangan nasional. Kalau Prof. Diandra seperti apa langkah ke depan?
Artinya ini mesti ada goodwill dari pihak platformnya.
Oleh Pak Arief, tapi mungkin boleh lebih detail.
Dan di sini juga dituliskan telah diketahui oleh Tuan Presiden bersama.
Di mana-mana sampai sekarang risetnya itu adalah yang paling menyulitkan adalah mental.
Kenapa dari awal kita nggak cegah presiden ini?
Untuk mendapatkan ikan beong, ikan yang ada di Sungai Progo, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Kepala Bapanas Ari Prasetyo Adi.
Semakin lebar jalannya tentu trotoar juga bisa semakin lebar kan.
Karena NBA ini berubah semenjak kedatangan King James.
Jadi BPKP dengan Kementerian Kesehatan yang menentukan semua ketentuan.
Dengan ukiran khas melengkung di setiap sisinya.
Kalau kita lihat kan semua yang digunakan ataupun yang terjadi terkait AstraZeneca di Inggris itu.
Beralamat di Jalan Kalimati Kulon, Surabaya.
Optimism atau dalam bahasa Indonesia adalah optimis ya.
Berpasir putih sehingga penyelaman yang dilakukan untuk pengibaran bendera tidak menjadikan pantai keruh. Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.
Kementerian Pertahanan juga ada dari.
Baru sekitar 2,1 juta warga yang sudah tervaksinasi penuh atau sudah menjalani dua kali dosis vaksinasi.
Kampus kita ditawarkan sebagai orang yang magang, mahasiswa yang magang.
Oke, Anya, kalau boleh invite pendengar SBS Indonesian untuk datang ke INM tahun ini, silahkan.
Jika kondisi ini tidak secara cepat direspon oleh pemerintah,
Tapi sungguh-sungguh dengan profil tertentu, dengan karakteristik tertentu.
Tentu setiap pekerja ini memiliki ceritanya masing-masing yang menarik.
Atau memang langsung latihan aja gitu di SM?
Sayangnya, area konservasi orangutan seluas 2.000 hektar ini kini telah dirambah dan menyusut hingga 300 hektar.
Sehingga mudah digoyang gempa.
Maksudnya kayak udah pasrah gitu.
Ketika bicara yang dilaporkan apa?
Nyelang ini berbagi sama berapa tetangga, Bu?
Makanan yang disajikan pun merupakan resep dari sang ibu.
Selama 3 tahun ini, Farah disiplin menjaga kebersihan dan kesehatan kucing-kucing peliharaannya.
Maaf lahir batin, Mbak Nita. Selamat siang.
Tetap bersama dengan saya untuk seri Celebrations.
Di hulu juga kami bersama teman-teman berusaha untuk mengempower petani, bagaimana kita mengencourage.
Atau seseorang itu baru saja gosok gigi misalnya.
Jangan lupa follow medsos kita di mana, Ran?
Sepedanya ada Polygon, perkakasnya ada Krisbow, fashionnya banyak sekali.
Itulah, itu kan hal-hal kecil ya. Maksudnya itu dia nggak gengsi buat ngajak kita gitu. Pertama game sih itu. Yang kedua kayak makan biasanya. Kalau nggak jalan sama Una.
Robinson itu berarti anak anak sm itu kalau ke lapangan itu cukup jauh juga ya kok ya kalau ngelihat.
Saksikan terus Good Morning karena nanti masih ada lagi weekend getaway lainnya di minggu depan.
Ini sebelum kita nanya-nanya lebih jauh soal.
Jadi itu dua hal yang berbeda gitu kalau kita bawain ke konser gitu.
satu mangkuk sop buah dijual dua puluh ribu rupiah saja
Sebelumnya gitu, yang awal banget gitu, abad ke-7, 8 saya kira gitu, ketika kerajaan-kerajaan yang tadi saya sebut itu berjaya begitu.
Tapi bantuan itu tidak sepenuhnya bisa menutup acara kita.
Karena makanannya ini bukan, mereka tidak ada di food chain paling atas.
Pada umumnya, cedera ACL terjadi saat seseorang melakukan gerakan memutar, berbalik arah, atau gerakan eksplosif yang dilakukan secara tiba-tiba.
Terus kayak dia suka hasilnya gitu kan.
Berarti mungkin ada kemungkinan jadi klub satelit juga ya?
Tetapi roof box yang memang masif bentuknya.
Lebih sering di tiga angka dan juga penetrasi gitu.
Orang orang dari negara negara lain, dari Saudi Arabia, dari Afrika.
Mereka sempat memberikan keterangan di muka sidang.
Tapi emang dilihat kalau tadi Brooklyn. Iya sih.
Yang ini juga memang menarik perhatian netizen ya.
Kalau yang diperdebatkan itu adalah soal Undang-Undang Cipta Kerja atau Omnibus Law.
Dan bisa tembus ke squad SEA Games ini.
Sakit saya ikut membantu.
Mudiknya dilarang tapi tempat wisata dibuka, Pak.
Penjualan itu atas permintaan pembelian oleh PT Latexindo Toba Perkasa.
Kan tahu selama ini orang yang ngungkap.
Alasan lainnya dikaitkan dengan dampak polusi suara.
Sudah barang tentu kami terus mewanti-wanti teman-teman di pemerintahan.
Apakah kita atau dana kita punya.
Sebelumnya kan kita punya Bolden dan Derrick yang boleh dibilang cukup solid ya di paint ya. Dan tahun ini ya kita bertumbuh kepada Lester gitu.
Prastawa kini tidak hanya dewasa secara usia.
Kontributor kita di Facebook dan juga yang sangat setia memberikan respon-respon sudah memilih Inspirasi Wanita sebagai siaran.
Menghormati dan mengimplementasikan hukum internasional.
Jadi ini memang tanpa tambahan bumbu apa pun, buburnya sudah terasa gurih dan juga agak sedikit pedas.
Dan dilakukan tracing terus, penyidik selalu berkoordinasi dengan PPATK.
Karena Owi ini bukan tipe pemain yang dari kecil udah bersinar, dari kecil udah disebut jadi pemain bintang masa depan.
Tidak hanya itu saja, pada 9 November 2020.
ketika kita ngomong buzzer maka kita bisa mengatakan bahwa ini adalah pembahasan publik
Meningkat, tetapi hanya sekedar protokoler, masuk di ruang-ruang lain yang tidak bersentuhan dengan perempuan dan anak seperti itu.
Ini kan juvenile jantan, masih muda.
Nah, kalau berbicara tentang langkah konkret apa yang dilakukan oleh BSSN?
Lambat laun wisma-wisma tersebut berkembang menjadi banyak dan ia sewakan ke sejumlah orang.
Kalau yang saya lihat mereka harus bisa berpikir lebih ini lagi.
Meningkatnya eskalasi serangan Rusia di Ukraina membuat Google menonaktifkan fitur traffic dan titik sibuk di negara tersebut.
Tapi dalam perkembangan zaman.
Jadi sebenarnya apa yang dilakukan ini sudah sejalan dengan hak dasar para pejalan kaki tadi.
Sehingga dia bermaksud menyembunyikan.
Iya, tercipta di Indonesia.
Dari berbagai macam kuliner Afrika yang dihidangkan,
Bagi seluruh kendaraan pribadi, mobil, dan motor.
Kalau komentar seperti itu saya boleh menanggapi ini nggak ada kaitannya dengan Mas Gibran atau apa pun.
Itu capek capek gak puguh gitu.
Tinggal bagaimana kesiapan kita kalau menurut saya.
Seperti masalah transportasi, catering, hingga banyaknya jamaah yang meninggal dunia di Tanah Suci.
Karena kita juga memang butuh ya tempat kayak gini.
Tekniknya itu yang susah, Om.
Itu pun berdasarkan angka-angka dan jadwal tadi.
Ratusan juta, dengarnya aja udah kepala pusing.
Di luar itu memang kemudian kita bicara infrastrukturnya secara fisik.
Jika sebelumnya direksi BUMN yang merangkap jabatan bisa mendapatkan penghasilan ganda.
Menurutnya, tradisi semacam ini sudah amat mengakar di Indonesia dan
Belum ditawarin jadi iklan sosis.
Sebelum menyampaikan hasil, pertama-tama kami dari KNKT menyampaikan.
Terus orang tua saya juga kan suka basket juga.
Iya, soalnya kita Weird Genius tuh ada dua set gitu loh, Kak. Bener.
Dimohon berdiri, Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi memasuki ruang persidangan.
Supaya dulur-dulur petani, saudara kita itu memang terlindungi.
Itu nilainya adalah hampir 60 miliar.
Eh, jadi ketahuan kan, Bu, siapa nih narasumber.
Kamu orang kaya ya, Mas? Haha, kamu sedih.
Sementara untuk harga yang lebih murah, pelanggan bisa memilih 5 menu dengan harga Rp50.000.
Dulu ya, makanya aku bilang tuh selama kalian emang suka gitu, atau jangan biarin omongan orang tuh bikin kalian nggak terjun ke situ gitu.
Penganiayaan mengakibatkan mati akan dipidana maksimum 9 tahun penjara.
Sedangkan pada Jumat dibuka mulai pukul 4 sore.
Lebih terasa gurihnya, manisnya juga ada, terus banyaknya gitu.
Ini untuk satu cold storage ini bisa menampung berapa banyak ikan, Pak?
Atau dalam mendapatkan pekerjaan itu terhambat pada wifi.
Di sini bisa nggak? Nggak bisa, nggak bisa dipaksain juga dan nggak bisa disalahin.
Beberapa orang yang pernah saya ajak ngobrol itu ya mereka pada akhirnya merasa apatis aja gitu.
Maka dengan modal aset tanah seperti itu.
Jadi banyak ada beberapa kota yang
Dan investasi itu bisa digunakan 20, sorry, 15, 10 sampai 15 tahun. Lama sekali.
Atau kalau ya kalau ada sedikit apa namanya persoalan data.
Itu masih harus di tingkat provinsi?
Jadi kebijakan pemerintah Denmark adalah mereka memberikan vaksinasi bagi penduduk Denmark.
Kadang-kadang karena kita puasanya kan 18 jam sampai 19 jam ya, terawehannya sampai jam 12 malam udah.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Sering, kita kan muternya kan di Jalan Delta ini tuh, sering mesti kan tertutup.
Tapi kalau ada di share datanya akan menarik.
Ketiga lingkaran ini juga mewakili tiga ring dalam logo Komite Olahraga Nasional Indonesia.
Untuk mengelaborasi lebih jauh rencana vaksinasi bagi remaja, kami tersambung dengan juru bicara vaksinasi COVID.
Jumlah penderita penyakit-penyakit seperti misalnya diabetes, penyakit yang berkaitan dengan kardiovaskular, kanker, dan lain sebagainya itu semakin meningkat.
Namun demikian, ditambahkan oleh Puan Hasna bahwa ia juga menyukai program kesehatan, mendidik anak, remaja, dan pemuda.
Bisnis Tokopedia dan TikTok Shop Indonesia akan dikombinasikan di bawah PT Tokopedia.
Ya, emang saya datang sini tujuannya emang untuk.
Yang masih tersimpan dalam sebuah etalase kaca di lantai dua masjid.
Akan meminta stok dari wilayah-wilayah tersebut.
Fatnya kan kalau sirloin di bagian atas nih, gitu kan.
Jadi nggak dimalu-maluin, nggak diapa-apain, kamu melakukan.
Makanya itu buat adik-adik ini yang lagi berjuang itu ya mereka harus bisa menangkal itu kalau mereka mau main.
Di sela kesibukannya, Acis menceritakan awal mulanya ia memilih menjadi tukang bubur ayam.
Kemudian harga gabah kering panen dari awal itu sudah naik, Pak.
Mungkin kita semua juga tahu bahwa.
We think, who are dealing with these ongoing health conditions.
Nah, karena itu memang di sinilah pentingnya ya satu koordinasi yang sangat intensif.
Selalu bicara mengenai masalah hukum internasional.
Itu memang akan digunakan untuk periode lebih lama daripada cicilannya.
Kita coba coba lagi, try lagi, try lagi sampai hasilnya emang maksimal gitu, Mas.
Namun pada saat penyerangan, beliau itu mendapatkan kalahan, sehingga beliau tidak mau kembali ke Mataram.
Jika benar ditemukan sesuai dengan aturan yang ada.
Nah kebetulan juga, pas juga kuota Djarum itu kurang satu pemain.
Yaitu juga sebagai cabang olahraga sejak 2000.
Mereka memecahkan bongkahan batu cadas tersebut menjadi kepingan.
Atau bahkan kalau lockdown sekalipun itu terhadap 2.500.000 penduduk Kota Bandung.
Tetapi itu bisa sekali lagi bisa mengalami tanda petik kegagalan.
Apalagi beliau ini, Mas Gibran ini adalah representasi dari 54% anak muda yang sekarang ada di total daftar pemilih tetap kita.
Dan sebelum-sebelumnya saya juga sudah tahu bahwa.
Paling bisa berjalan selancar biasanya.
Yang beralamat di Jalan Nusa Indah nomor 90, Jayapura.
Apakah nanti mau naik kembali atau turun kembali ke asalnya.
Maka kolong tol ini dimanfaatin nih sama Pak Kusir yang ada di sini.
Dalam HUT PDI Perjuangan mendatang, Hasto membenarkan di hari yang sama.
Ya sama sekali nggak mikirin basketnya, tapi kebetulan sekolahnya dukung dan bagus gitu tim ceweknya.
Kita tahu bahwa harga minyak bumi ini meningkat relatif tinggi.
Berdasarkan metode produksi yang ada saat ini.
Tapi yang juga masih menimbulkan pertanyaan.
Ia pun beralih profesi sebagai penjual makanan.
Anda harus menepi ke sisi sebelah kiri.
Tapi kemudian ada juga yang apa ya, boleh dikatakan juga mubazir gitu, apalagi di situasi saat sekarang ini.
Sebagian besar lain sudah berubah mengolah limbah spon menjadi produk sandal dengan menggunakan mesin press yang masih memiliki pangsa pasar lebih luas. Robi Sofwan Amin, Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.
Pendengar, dan kali ini saya sudah terhubung dengan suara anak muda di seberang sana.
Zionisme itu sebenarnya merujuk pada mereka yang mendukung gerakan Zionisme.
Dan selain itu juga pun saya pikir vaksinasi pun juga saat ini sedang diupayakan untuk dipercepat.
Dan untuk memenuhinya memang fasilitasnya sudah banyak, yaitu paylater dan juga pinjaman online.
Daripada kalau misalnya kayak dari yang 100 ke 50 itu nggak terlalu besar gapnya.
Perasaannya itu seperti kayak.
Itu tetap generasi Z patut untuk mengumpulkan.
Sekitar 20 tahun yang lalu, 20 tahun yang lalu itu.
Kemudian ada pihak-pihak lain yang mengganggu atau mencoba mengakuisisi lahan tersebut.
Oleh karena itu memang sekarang kita akan mencari rumusannya bagaimana surat edaran Kementerian Agama.
Tapi sekarang bisa masuk ke industri farmasi.
Kita akan tingkatkan cadangan pangan pemerintah.
Dan ketika penegak hukum memproses, maka si perusahaan ya atau si institusi yang menguasai dokumen itu atau rekaman itu.
Selanjutnya saya berikan kesempatan kepada Brigjen Aan.
Kalau kalah nangis gitu. Sering banget gue lagi start gitu.
Biasanya kalau mau masuk masjid itu nggak ada tembok penghalang kayak gini kan.
Dari TNI Polri juga.
Di tahun 2014, Santi memutuskan untuk keluar beberapa bulan sebelum Dolly benar-benar ditutup pemerintah.
Kita melihat bahwa sebenarnya dari anak-anak yang kemudian positif dan dirujuk ke rumah sakit itu biasanya datang pada kondisi yang sudah terlambat.
Mbak Ita ya. Kecamatan Genuk, kemudian Kecamatan Pedurungan. Kecamatan Pedurungan ada dua kelurahan,
Dispenser cantik dan artistik ini terbuat dari berbagai jenis batu seperti granit, zeolit, hingga batu kali.
Ya, saya tadi kurang begitu menangkap ya yang disampaikan oleh Pak Arief.
Tapi butuh komitmen dan konsistensi dari hari ke hari untuk menjaga dan memelihara ikan bawal sampai mencapai ukuran siap konsumsi.
Lagi-lagi berarti tes PCR kumur ini bisa menjadi opsi bagi Anda.
Geng curanmor nyerah di bawah todongan senjata.
Ya, semuanya tergantung pada diskresi kepolisian ya.
Menurut laporan tersebut, layaknya sebuah kota untuk ditinggali bervariasi.
Mereka mengikuti coaching klinik dari bintang sepak bola asal Brasil, yakni Ronaldo Assis de Moreira atau lebih dikenal dengan Ronaldinho.
Nggak boleh kayak asal satu rumah deh.
Mulai 1 Agustus, CNN Indonesia akan menghadirkan berita mengenai sejarah kemerdekaan Indonesia.
Mereka bisa memfoto dan mereka bisa satu-satu mengetahui nama individunya itu.
Apalagi ini menjadi tempat di mana orang mungkin berpenghasilan dan lain-lain.
Kenchi tak hanya sarana untuk menjaga kebugaran tubuh.
Dan kalau balik saya kira target-targetnya tidak.
Perbedaan histori atau perbedaan kultur.
Merusak kelemah lembutan hati nuranimu.
Misalnya ada anak kecil yang ternyata memang punya mimpi besar jadi pembalap atau jadi apa gitu.
Tapi kita juga mengembangkan ke berbagai macam lini usaha yang ujung-ujungnya bagaimana kita meng-create suatu pop culture kepada generasi muda anak zaman sekarang.
Sedangkan kalau pemain Amerika, Eropa.
Sebagai dukungan untuk Ukraina, pemerintah Paris menyalakan lampu biru kuning di menara ikonik Eiffel.
Yang meskipun di sini minoritas, tetapi kita bisa menerima.
Seperti yang tadi dikatakan Mbak Mira, membungkus Cipta Kerja ini dengan Perpu ini loh.
Kalau yang satu ini bisa jadi rekomendasi jalur mudik.
Di gua ini ada 18 bunker dengan kondisi yang sama seperti aslinya.
Pasangan Salim dan Suparmi masih mempercayai adat Samin.
Bukan kemenangan mendapatkan nomor satu di mata semua orang.
But with any IT project, I'm
Warga juga diminta memungut sampah yang ditemukan di sekitar taman supaya kebersihan taman tetap terjaga.
Ya mungkin ada zaman, ada masanya aja.
Buat satu Indonesia gitu, kita sejarah buat Indonesia, kita bawa emas ke Indonesia.
Yang 500 ribu itu diserahkan kepada.
Karena gue main basket tiap hari itu dipanasan jam 12 tuh.
Indonesia menjadi wilayah dengan masyarakat yang selalu terkait dengan aktivitas vulkanik.
Apa yang saya maksud dari itu adalah
Kalau aparat setempat nggak harus gini, gini, gini gitu.
Tapi yang jelas tidak mungkin akan sesuai dengan yang diberikan.
Ya, kita, Moira dan kita itu pikir.
Dimainkan ketika pentasan wayang.
Ya ingin ditonton oleh.
Nah, ini yang sulit ya, karena tambang ilegal itu udah terjadi udah puluhan tahun ya.
Soalnya kayaknya musim IBL musim depan itu salah satu musim yang mungkin nggak akan bisa dilupain banyak orang ya Chen ya kayaknya.
Telah menyita lebih banyak obat pada tahun 2023 dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Bahkan jalannya ada juga yang menanjak sehingga mungkin dek bawah dari kendaraannya menggantung di atas rel.
Menurut Maria, pada 2016 rumahnya sempat mendapatkan akses pipa air bersih yang dikelola BUMD DKI.
Tapi distribusi barangnya terganggu karena jalannya rusak semuanya.
Kelistrikan itu misalnya kayak TV, audio, lain-lain kan kondisinya bisa standby itu ada merahnya.
Juga itu harus diperhatikan dengan baik.
Dapat menjadi pilihan Anda untuk mengisi perut.
Saat tengah kegirangan karena berhasil menebar jala.
Nah, kalau yang namanya berolahraga ini kan waktunya tadi sudah dikasih tahu.
Ada kurang lebih 12.000 desa yang masih blank spot.
Di wilayah pantai utara dan pantai selatan Jawa selama musim mudik.
Dampaknya, sekarang Abah hanya mampu berkeliling di sekitar kawasan tempat tinggalnya saja.
Waktu untuk bertindak telah tiba bagi Tuhan.
Apakah memang punya visi misi yang sama dengan film Yuni?
Pertama, bagi jadi cicilan utang, itu yang pertama.
Nah, karena itu perhitungannya lawan Irak kita tidak boleh kalah kuncinya.
Tanggal segitu sih tadi gue cari kok nggak ketemu ya. Kita sih tahu.
Menunjukkan warga yang mengeluhkan mahalnya harga pecel lele.
Ingat, telur juga tidak bisa diletakkan sembarangan.
Saya harus menyusuri sungai mencari nelayan yang akan menangkap ikan beong.
Artinya untuk kecepatan mengangkut kembali.
Gue dapat email dari orang ABL.
Ku kan pergi bersama. Ku.
Baik mereka yang sudah divaksin maupun yang belum.
Sebaliknya, mereka menerima pesan yang tidak jelas.
Ya, kan kesejahteraan juga nggak naik juga kan.
Pengalaman dan nantinya bakal apa?
Dengan senang hati, kami akan menemani Anda melalui rangkaian acara.
Menurut saya negara-negara lain itu mereka tuh berkembang dalam dunia badminton gitu loh.
Artinya setiap 30 menit itu akan dikawal.
Karena pilihan yang beraneka ragam, tak heran ya kalau tempat ini jadi destinasi favorit pendatang dan warga lokal terlebih untuk mencari menu berbuka.
Cuman ya agak jarang ya sekarang point guard gitu.
Di mana beberapa negara di Afrika Utara dan Timur Tengah hancur.
Tapi gue enjoy sih sebenarnya semuanya.
Ya sebenarnya apa namanya untuk mengolah itu ya.
Sehingga kita tidak boleh sektoral saja di satu lini.
Prosesnya bisa memakan waktu 10 sampai 12 hari.
Ada harga yang harus dibayar, ada pengorbanan yang harus dibayar.
Biasanya mereka tidak pernah berkunjung lagi meskipun sudah berhasil menang.
Nah, mulai dari situ beliau fokus.
Nah, dengan harga komoditas geopolitik yang terjadi justru meningkatkan permintaan terhadap energi batubara.
Bekas tempat atau bekas tempat makan Anda, ada baiknya buang ke tempat sampah seperti yang sudah disiapkan seperti ini.
Prep school.
Karena sebetulnya begini, sejak awal juga yang diiming-iminginnya kan nggak realistis juga kan.
Baik itu 450 maupun 900 VA yang DTKS.
Google telah setuju untuk menghapus miliaran catatan berisi informasi pribadi yang dikumpulkan dari lebih dari 136 juta orang yang menjelajahi internet melalui browser web.
Ketan terlalu lama, terlalu atos, keras.
Pemudik ini akan lancar jaya untuk melakukan mudik.
Iblislah yang menjadi bapamu, dan kamu ingin melakukan keinginan-keinginan bapamu.
Kalau ada orang yang mengatakan demikian, dia memang ingin supaya debat ini tidak ditonton karena dalam posisi sedang leading misalnya.
Nah, gym belum dibuka, tetapi sudah pelan-pelan sudah mulai dibuka.
Nah, persoalan penyelenggaraan pemilu ini kan.
Mita Handayani, Sidki Irfan, Majalengka, Jawa Barat.
Om aja. Oh bener bener ya, berarti coach lu itu nanemin itu dilakuin semua sama lu ya?
Nantinya pun aku mau bikin pun ya aku harus.
Tidak ada pertanyaan yang berbunyi.
Ini kita akan diving di Telaga Biru.
Miki, ceritain dong ke kami di Indonesia.
Nah, saat ini Pak James sedang membangun beberapa rumah tinggal.
Untuk memastikan sebuah generasi jadi melupakan.
Melakukan kewajibannya, memastikan bahwa bahan bakunya itu aman.
Kemudian pandemi COVID, kemudian ketidakpastian.
Kemudian juga Facebook demikian.
Para peserta menempuh rute 105 km lebih.
Tapi sebelum itu, sebelum gue pengen ini apa, nanya-nanya tentang karir basket lu.
Untuk memulai pelajaran musik ini.
Janganlah ada orang yang berkata dalam hatinya atau dalam pekerjaannya.
Selanjutnya, marilah kita mengikuti mimbar Suara Pengharapan.
Setelah itu, nah besok paginya saya begadang Om.
Pagi-pagi di Sehari Menjadi kali ini.
Mungkin kita bisa terlebih dahulu minum air putih segelas sebelum mulai makan.
Selama 2 sampai 3 hari.
Jadi saya di Kazakhstan ini kuliah sudah 4 tahun. Jadi ini masuk ke lima tahun kelima di Kazakhstan.
Ya, seiring dengan perkembangan zaman, sekarang problematika kehidupan ini banyak menuntut.
Tapi ada indikasi penganiayaan berencana dilakukan secara berkelompok.
Jadi benar-benar aman kalau wabahnya sudah selesai.
Mereka berkata dengan amaran yang hikmat sambil mengatakan,
Seperti Raditya Dimas yang sudah merasakan manfaatnya setelah 2 bulan menggunakan hair tonic.
Yakni hanya 150 orang dari tingkat SMP hingga SMA.
Dan ini pun perpanjangannya setahu saya ini hanya satu bulan sampai dengan 31 Mei.
Kalau kita Tuhan izinkan masuk ke dalam kerajaan sorga.
Sebetulnya ini adalah suatu teguran buat kita semua ya, Pak Niko.
Indonesia juga akan menggelar ajang nasional.
Bisa membuncah, bisa menggumpal.
Apa sih kok yang mau dicapai dari foto-foto basket ini kok? Selain.
Jika Anda belum memulai awal yang baru,
Pasar Cihapit menjadi tujuan saya.
Hal hal inilah yang saya melihat bahwa sensitivitas polisi pada perempuan dan anak ini masih sangat minim.
Mas Ruby, saya minta Anda untuk merespon apa yang tadi baru saja dinyatakan oleh Mas Ariyandi.
Dampak tidak langsungnya tentu kita harapkan.
Sering-sering juara-juara juga di kampung.
Tetap swasta ataupun BUMN.
Tapi kalau Mas Julfi bisa ceritakan lagi ke kami.
Berikut penjelasan dari Howard Cheston lagi.
Masih merupakan pusat perhatian.
Terus kalau misalnya pensiun dari menembak?
Menjadi berbelok ke kiri.
Yang dibalut dengan pendekatan dokumenter gitu.
Kemudian juga historical data yang ada pada kami, kemudian kami simulasi berdasarkan.
Menurut dosen sosiologi UIN Sunan Kalijogo Yogyakarta, Yasser Arafat,
Ajang ini digelar untuk memfasilitasi para pegiat balap motor dan balap liar.
Berjaya dalam artian jumlah exposure itu dan juga engagement tadi malam itu memang berada di bawah Anies Baswedan.
Setiap hari Maria menghabiskan Rp20.000 membeli air dari tetangganya.
Ibunya yang dikasih gizi.
To ignore it just because you can't find it straight.
Ya awalnya sih ada. Atau enggak?
Kalau memang kita tidak begitu yakin bahwa pemenjaraan terhadap anak merupakan obat yang mujarab untuk mengatasi masalah semacam ini.
Persepsi publik terhadap putusan MK.
Dan satu sebagai tubuh dan penopang bagian belakang.
Jadi bisa sama-sama dengan pemerintah pusat atau dengan mitra-mitra di tingkat nasional bisa saling kita celebrate gitu.
Program tersebut akan dibahas seiring dengan pembahasan pagu indikatif masing-masing kementerian dan lembaga.
Karena memang para pembeli di Pasar Induk Cipinang ini mayoritas adalah para pedagang kecil begitu ya.
Tapi tetap juga getar juga.
Sama seperti waktu welcoming dinner KTT.
Ada banyak pendapat untuk solusinya.
Jadi kita tidak terlalu ketat sehingga kemudian memupus harapan orang untuk bisa berangkat.
Itu dapat memberikan layanan yang terbaik.
Jadi kayak benar-benar nggak kenal. Oh.
Sehingga kau tak akan mengenal lagi.
Karena itu, karena langka dan yang metiknya otomatis kan dia pohon-pohon tua.
Setiap minggu home atau away.
Kalau Kiev itu ini nggak ke tengah ya.
Sebenarnya tuh banyak banget di otak gue tuh yang kayak.
Tapi ya paling sehari 2 hari aja gitu kayak.
Seperti itu kan membutuhkan banyak tenaga dan biaya.
Semoga di hari nanti.
Dulu tuh ya jauh dari agama juga sih ya.
Nah, ini tuh dagingnya kerasa banget.
Tapi sebenarnya saingannya lebih dikit dong dibanding dengan cabor populer gitu kayak bulu tangkis itu kan banyak orang latihan. Bener gak?
Tapi gini kok, sebelumnya. Kan sekarang kan kita mikirnya gini dong.
Ini apa yang menjadi motivasi untuk migrasi itu?
Tidak mempersoalkan pejabat publik untuk tetap stay sebagai pejabat publik.
Ini saya lihat ada ulir-ulir seperti kunci di sini.
Saya lihat dulu nih sebulan, 2 bulan ada potensi nggak ya?
Harga pembelian pemerintah ini kita perlukan diskusi yang cukup dalam.
Tampak pada peninggalan berupa Candi Cangkuang.
Seiring perjalanan waktu, penurunan ini dapat meningkatkan risiko.
Kalau impor itu kemarin 500 ribu ton itu diputuskan dengan rakortas dan rapat bersama Pak Presiden.
The teacher then says, "Ah."
Saat ini tibalah kita di acara kesehatan.
Di Pasar Cihapit, kenaikan terjadi pada cabai rawit yang kini dijual Rp80.000 per kilogram dari sebelumnya Rp70.000.
There was no one, gak ada siapa pun di kampus.
Dengan adanya rumah gua ini, jadi tempat buat karya anak-anakku juga.
Jadi kan kita tahu nih apa yang masuk ke tubuh kita itu sehat benar-benar.
Yang membedakan Abi dengan
Kalau kita tidak mau bangsa kita kolaps.
Anda melihat ini bisa mendorong rancangan undang undang tersebut?
Kita distribusikan tenaga jantung intervensi ke seluruh kabupaten.
Kegiatan di tempat ini dimulai dengan membersihkan aliran air.
Ya, sebelum COVID saya mendengar dari rekan-rekan sebelumnya memang rame.
Ia memperingatkan penting untuk menelpon klinik dahulu.
Itu pertama adalah ikut memilih kira-kira hotel venue yang mana yang memenuhi syarat, karena harapan kita ada kepala negara yang datang.
Sementara itu, sebelumnya ia bisa menerima 6 pesanan knalpot per hari.
Padahal nyata-nyata Profesor Siol Situngkir merasa terpanggil sebagai
Karena kita kan nggak tahu kalau nanti kita berpulang.
Karena ini binary option itu kan optionnya itu kan harus kalau trading itu kan untung dan rugi.
Nah, sebenarnya kuncinya kalau kita bicara transisi energi.
Otomatis ada beberapa sektor yang langsung terimbas gitu.
Lu berapa tuh seminggu berapa kali tuh? Apa tiap hari lu nge-gym?
Ya, kalau saya boleh akui sebenarnya tidak hanya di Bau-Bau.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Dan saya ngomong, saya bilang ke dia bahwa di sini COVID tambah parah kan.
Tapi tentunya untuk anak-anak, program latihan harus dikemas dalam bentuk permainan yang menyenangkan.
Saya nggak bilang laut, tapi perairan.
Iya, waktu itu nggak notice karena pengaruh.
Gue kalau masak, gue masak tuh kalau lagi ada mbak gue.
Karena apa? Aku pemain double dicariin double.
Lalu juga ada talent editing, videografi, dan lain-lain.
Nah, saat ini memang kondisinya oversupply.
Jangan memaksakan untuk meneruskan perjalanan Anda.
Oke, gue.
So we have no real data untuk menjustifikasi ini.
Kemudian ketambahan sama belutnya.
Sehingga sampai saat ini.
Ikutin kejuaraan nasional yang serius banget lah dia itu.
Tujuan akhirnya Bandung. Sementara ke Commuter Line ini dari stasiun Padalarang, tujuan akhirnya stasiun Cicalengka.
Terus gimana kira-kira pendapatnya terhadap hasil yang kurang bagus ini?
Ya kita juga tahu sampai ke hal-hal yang.
Ya, tentunya ini masih lebih baik dibandingkan kondisi negara-negara lain.
Kalau Coach Alex sendiri baru gabung hari Jumat minggu yang lalu.
Selamat sore Pak Gubernur dan juga Pak Ade. Selamat sore Mas Ferdi. Selamat sore, selamat sore. Selamat sore Pak Surya. Ya, Bapak-bapak sehat ya Pak ya? Pak Gubernur, selamat sore juga. Oke, baik. Terima kasih.
Awal tahun ini angka kasus COVID di Korea mulai menurun.
Merupakan yang pertama menjual tahu kuah heci sejak tahun 60-an. Resep tahu kuah heci diperoleh
Like there was a stage where I couldn't drive. I was
Adalah industri yang padat modal ya.
Relawan Asar Humanity yang berada di Istanbul, Turki.
Ramadan sedikit lebih longgar.
Hati gue tuh masih setengah-setengah lah.
Di lokasi ini, warga dapat mengisi kendaraan dengan fast charging.
Ms Rowland mengatakan mereka memainkan peran ganda dalam masyarakat perdesaan.
Tapi tujuan saya sampai di lapangan mungkin saya lebih kualitas dari yang lain latihannya.
Tetapi kalau pemain main normal, fighting spirit bagus, tidak meremehkan lawan, menjalankan instruksi pelatih dengan baik.
Kalau di sana seperti apa? Apakah cuek saja begitu?
Karena hasilnya lebih bagus dibanding menggunakan kompor.
Ini kan kalau buat rakyat ini kan luar biasa.
Been addicted to for the last 30, 40, 50 years. We've got to have a
Kayak, wah, gue nggak sabar nih nonton episode selanjutnya nih minggu depan.
Mereka juga memodifikasi tas dengan menambahkan kantong untuk air mineral.
Padahal rakyat itu ingin, khususnya pemilih bimbang.
Ya, dengan adanya WWF tahun 2024 di Bali, tentu ini mempunyai dampak yang sangat besar khusus pada UMKM kami di Bali.
Jadi waktu itu zaman itu tuh kenapa gue lebih tertarik sama basket karena zaman itu lebih banyak kejuaraan basket yang diikutin sama sekolah gue dibanding olahraga lain.
Tetapi kalau di sampingnya.
XNC di Sibu, Sarawak, Bunga Kokotuan di Kota.
Mana tahu nanti tiba-tiba dipanggil lah, inilah, itulah kan.
Yang paling menarik karena ini juga mungkin bisa dikembangkan menjadi ekowisata.
Jadi ini adalah usaha kita semua sebenarnya untuk memperkenalkan kepada para pelaku yang khususnya emang fokus di bidang pengembangan IP tadi.
Lalu mereka berikan kepada dirinya sendiri sebagai bentuk reward seperti itu, Mbak.
Maka kita harus betul-betul menyadari emosi kita sudah cukup mature atau tidak.
Namun motif-motif yang kita gunakan ini.
Semua pegawai yang semula dinyatakan tidak lolos dalam tes wawasan kebangsaan.
Meski demikian, rata-rata pengendara hanya membutuhkan waktu pengecasan 1 hingga 1,5 jam di SPKLU tersebut.
Than 25% of household income on.
Kedua, ini terus terang aja dan menarik untuk di-share oleh kalian ya.
Dan dinamakan dengan nama Tirtomulyo.
Guguran lava pijar yang terjadi juga disertai suara gemuruh letusan.
Lebih dari itu kan tidak juga. Dari mana nanti kita akan menggantikannya gitu kan.
Nanti pemerintah akan menetapkan apakah dia nanti waktunya tetap 8 hari.
Misalkan, atau mungkin KBRI sudah ada informasi untuk memfasilitasi teman-teman komunitas Indonesia.
Beberapa waktu terakhir kita sering gitu ya menerima informasi terjadinya gempa baik di Indonesia.
Tahu kos pertanian tinggi itu ya di kebun, yang di on farm ya. Jadi petani itu butuh waktu 8 sampai 12 jam.
Dan itu lu harus masukin media lu apa.
Kalau dari belakang hampir sama sih.
Ataupun surat keputusan yang ditandatangani langsung oleh pimpinan.
Langsung saja kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia Ausirio Endolu.
Ada kejadian lucu juga setelah Olimpik.
Karena bagian dari kegembiraan masyarakat itu juga dicerminkan.
Tapi kalau kita lihat isunya, kita tahu bahwa temanya kemarin ini membahas soal pertahanan, keamanan, hubungan internasional, dan geopolitik.
Itu aku kelar main itu
Prabowo justru menyindir seseorang yang dianggapnya bermuka tebal.
Jadi memang kalau di Indonesia sebenarnya cukup banyak ya.
Karena tadi ada 8 fraksi yang sudah menyampaikan keterangannya.
Juga memang permainan-permainan kita ini saat ini memang layak untuk dijual yang agak mahal gitu loh.
Pengawalan untuk mempertahankan kecepatan pemudik.
Karena kita langsung merasakan kehangatan dari ovennya.
Saya masih tahun pertama nih, first year.
Olahraga bukan hanya sekedar pilihan.
Ya, Nah, sebenarnya selain sunscreen atau tabir surya,
Some of them live in low SES areas.
Dan mereka berhasil keluar dari sini.
Untuk mengucapkan kemenangan kepada Prabowo dan putra sulungnya Gibran Rakabuming Raka.
Kalau menghargai tentunya negara ini kan sangat menghargai kebebasan beragama ya.
Dan mohon izin tadi Pak Ariandin.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda.
Ini lutut ini kaki agak dibuka sedikit begini.
Loh, kok tidak naik-naik saya?
Mungkin malah ada yang latihan 3 kali, 4 kali.
Di daerah-daerah pinggiran gimana tuh?
Jangan mungkin langsung nggak sama sekali ya.
Tempat di mana konservasi Indonesia.
Ketika menggunakan kipas angin semalaman.
Harganya mulai 7 hingga 10 ribu rupiah.
Lebar yang besar dan motor nih yang paling banyak ya, ratusan per hari. Kita akan mulai. Ini sudah, yang
Jadi meskipun manusia memiliki beberapa metode gitu.
Jadi sebenarnya menarik kenapa gue suka explore event karena.
Artinya apa yang dilakukan pemerintah ini nggak ngerti ya Pak.
Bahwa konsumsi daging kambing itu bisa meningkatkan
Harus didukung untuk diberikan kesempatan.
Di mana puskesmas lebih banyak melakukan kegiatan promotif, preventif, dan screening kepada masyarakat.
Ya, kalau kita bicara mengenai Tokopedia dan GoTo sendiri.
Soalnya harga sepatu Jordan sama gaji kita per bulan hampir sama ya, Cen, kayaknya ya. Iya.
Budaya dan birokrasi, maka sikap.
Yang pasti kan kita udah pernah punya acuan lah ya, Mas Gibran ini kan sudah pernah berdebat pada
Itu masuk ke dalam salah satu transformasi yang ke.
Suasana sejuk dan pemandangan indah kota Bandar Lampung dari ketinggian menyambut kedatangan saya di Taman Wisata Puncak Mas.
Supaya kreatif main keluar.
Apakah yang mereka akui?
Kan kita juga harus pilih-pilih kan kualitas dokter.
Kalau pendapat saya selama di sini.
Dan memiliki tubuh yang terganggu dan rusak.
Saya ditawari tempat di dua tim.
Baiklah saudara pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Batu bara juga dari sisi energi itu positif.
Itu akan lebih maksimal.
Jadi kalau kita lihat semuanya, ada daerah memang yang sudah siap gitu ya.
Murahnya biaya juga menjadi alasannya.
Nah, ini memang kita melihat ketika kita melihat sentimen murni itu lebih banyak kemudian sentimen negatif terhadap perbincangan putusan MK.
Kemudian di Filipina itu juga seperlimanya masyarakat di bawah garis kemiskinan, sehingga kemudian tema populisme itu kuat begitu.
Satgas COVID-19 meminta masyarakat untuk melakukan isolasi mandiri selama 5 kali 24 jam.
Jalan itu sudah hak milik PT Latasindo.
Sehingga tidak dianjurkan untuk wanita hamil usia kehamilan berapapun.
Ke babak penyisian awal kan, masih babak penyisian awal IPH kan.
Kecuali besok misalnya dengan catatan yang baik atau dengan hafalan yang baik.
Kalau WNI di Kazakhstan itu tidaklah banyak, kurang lebih kalau di seluruh Kazakhstan itu 130-an.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Berapa lama proses mengintai motor yang akan di.
Untuk makanan penutup, saya memilih kudapan khas Jawa Barat, Awuk, di Awuk Cibeunying.
Dan menurut Quraish Shihab, istilah Bani Israel ini ada di dalam Al-Quran.
Pokoknya seeding 4 dan 5 akan bermain sama.
Jadi sebenarnya prakteknya nanti.
Dan ini jadi rasanya dia pakai santan.
Tapi kita yakinlah dengan berjalannya waktu, apalagi dengan kita mengkampanyekan bahwa batubara itu masih penting.
Dengan segelintir harta benda dunia.
Nah, dia akan menghasilkan emisi polusi itu jika dibakar dalam pembangkit listrik.
Ada pelarangan terhadap pasal narkotika, khususnya untuk narkotika golongan 1.
Kepala Ekonom Bank Permata sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
Tapi kalau dari value Australia, karena kadar kalori batubara Australia lebih tinggi.
Itu problem kita itu kan sama kemudian.
Alun-alun mengusung konsep ruang terbuka hidup ini dibangun untuk menambah ruang terbuka hijau di Kota Depok.
Kak Sarah, ini topik yang menarik ya buat generasi muda ya.
Harga yang dijual adalah Rp600.000.
Dan ini nanti akan masuk ke areal IKN ya Bang padahal ya? Iya.
Jadi apa sih bilangnya?
Karena netizen itu sekarang paling suka.
Akan hilang ritual-ritual tersebut dalam kontemplasi.
Tapi syutingnya harus dipatenin kan. Iya.
Itu menjadi pertimbangan-pertimbangan khusus.
Jadi buatnya itu ambil beberapa lembar, dibikin dulu pinggirannya, baru dimasukin tengahnya.
Dengan rentang waktu adaptasi dulu 30 menit.
Dapat kami sampaikan bahwa pada hari ini Jumat tanggal 5 Januari 2024.
Jadi kayak malah lebih belajarnya
Itu kan sekarang kita udah lupa itu.
Baik, artinya memang belum sepenuhnya begitu ya.
Nah, ini yang selalu digunakan publik, terutama dari kubu kontra untuk menyatakan bahwa sesungguhnya putusan MK itu tidak putusan yang absolut gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Itulah yang kami tuangkan di dalam selembar kain.
Jadi hanya satu-satunya di negara yang menyelenggarakan lintasan seperti ini.
Perkiraan itu orangnya kepleset.
Ya, memang jenis low pitch softball ini biasanya dimainkan para atlet softball atau baseball yang sudah pensiun.
Oke, nanti next kita juga bakal bikin konten di IG kita. Amin, amin. Oke.
Harga sepatu Jordan kan yang collab-collab tuh sekitar 30-40.

Gitu.
Di timnas ya kalau nggak salah ya? Enggak.
Yang lain satset satsetnya luar biasa gitu kan.
Ya karena habis misalnya yang nggak muslim, misal habis wudhu ya kan sholat kan kena.
Dari yang sebelumnya ada beberapa yang sedang berproses untuk renewal atau perpanjangan izin edar.
Bisa menggunakan bus Transjakarta turun di stasiun Tebet BUMD.
Yang tidak diinginkan seperti tahun lalu, kita sudah punya bukti hitam di atas putihnya begitu.
Baik, kemudian ada juga yang sedang dalam proses pemulihan setelah COVID-19 beberapa tahun yang lalu.
Sejak 14 Desember 2021 hingga 3 Januari 2022.
Dapat memicu pengemudi merasa lebih cepat bosan dan mengantuk.
Ya. Jadi jadwal-jadwal itu tadi.
Saat ini pemerintah melalui Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Lanjut kita bentuk mie melingkar dengan bantuan cetakan.
Lebih baik Anda memilih untuk jalur A.
Tapi bagaimana tadi saya sempat menanyakan.
Kita membutuhkan kalori dari pagi, siang, dan malam.
Dia tempat tinggal orang-orang Belanda, orang-orang Eropa, dan tidak bisa dipungkirkan.
Bukan kita, bukan Women in Motorsport akan ngurusin mereka masing-masing, nggak.
Untuk merayakan berkat dan bersyukur.
Atau perkembangan apa namanya kasus COVID.
Sejak pagi, keluarga almarhum Yosua mengikuti sidang kasus pembunuhan berencana yang dilakukan Ferdy Sambo.
Cap space nya masih bisa dipakai pemain pemain yang agak lumayan gitu.
Kodenya itu udah wangi-wangi, euy. Iya. Kita paham lah, Bu. Kita paham lah. Iya, makanya itu prefer lah itu.
Nah, ini tentu saja merupakan sesuatu yang sangat-sangat penting untuk kita diskusikan.
Dan kita pasti akan menemukan bukti-bukti konversi agama.
Jadi ya persiapannya tetap dilakukan.
Oke, target sampai tahun 2027 berapa persen harusnya kita bisa?
Di pulau-pulau yang cukup luas, tapi sampai hari ini belum punya moda kereta api.
Jadi kalau lagi bikin sambal atau lagi buat apa, buat nguleknya ya.
Kendaraan di situ. Data kendaraan pribadi masuk ke sana.
Mario Dendi, dan tentu saja.
Kabupaten Merauke 5,2, Manokwari 5%, Timika 4,9, Luwuk 4,7.
Mas Umam, menurut analisa Anda, peringatan yang dimaksud Pak Luhut Binsar Panjaitan ini
Ya lebih ramai dulu. Kalau dulu jadi orang tertentu yang.
Nah, ketika aturan ini terasa lemah, maka mereka akan melunjak seperti yang viral saat ini.
Bagaimana nasib rumah sakit yang penuh?
Kembali pada waktu dan gelombang yang sama pada esok hari.
Kami bahas bersama Satriwan Salim, Koordinator Perhimpunan Pendidikan dan Guru.
Tahu seperti Sinovac itu virus yang dilemahkan seperti itu kan.
Mulai dari SMP, mulai saya dari kecil lah dia yang ngelatih saya itu.
Dari vlog ya, naik turun juga tuh ya, atau gimana tuh? Iya, naik turun sih, tapi sebenarnya nggak. Deket ya?
Dalam beberapa tahun terakhir muncul sejumlah komunitas.
Kandungan kolesterol dan zinc pada daging kambing memang berperan sebagai pembentuk hormon testosteron.
Namun ada juga yang percaya bahwa madu cukup berbahaya bagi penderita diabetes.
Untuk penyajiannya, bakso jewol di Jalan Karacak, Kota Garut ini dihidangkan bersama bakso daging sapi.
Sebagai investasi untuk jangka panjang dibandingkan memberikan uang.
Kalau kan biasanya nih.
Ada yang ditaruh di bungkusan ciki. Nah, itu kan ya bungkusan ciki dan sebagainya.
Kalau Ganjar sama Mahfud itu udah pasti dia.
Harga jualnya mengikuti harga emas yang dirilis oleh logam mulia setiap hari.
Kayak ngajak anak main keluar.
Dan jika nanti publik ingin mencoba begitu ya LRT ini bisa di tanggal 20.
Dan trigger ini bermacam-macam di setiap kasus.
Itu Safi gara gara pemain bola atau bagaimana?
Untuk mencapai level tertinggi di levelnya.
Harus pintar-pintar sekarang, nggak seperti biasa kan.
Ujian SIM itu pernah gagal.
Cuma ya sejauh ini.
Sehingga ada pada saat naik.
Merasakan dampak nyata dan bisa langsung mengaplikasikan ilmunya dalam kehidupan sehari-hari.
Kalau untuk latihan pro kan sebenarnya apalagi sekarang udah liga mau mulai ya.
Bagaimana kemudian Prabowo dan Gerindra menyaring orang orang toksik itu untuk tidak bisa masuk ke dalam pemerintahannya Pak Prabowo?
Karena kan konservasi ini.
Bapak mau kasih makan untuk mencegah stunting buat anak-anak.
Bahkan saya jarang melihat ikan-ikan yang sebesar ini.
Saya salah satu contoh yang tadi mengenai persyaratan-persyaratan ya.
Usai vonis, saya pun mencoba meminta respon Mario Dendi.
Memasukkan cairan ke dalam mulut, kemudian dikumur-kumur, kemudian dikeluarkan, dikumpulkanlah hasil kumur-kumurnya.
Hingga saat ini belum ada cara untuk mengurangi miopia.
Dan diikuti dengan tindakan memberikan pertolongan.
Foundernya Stockbit juga punya Bibit gitu.
Fentanyl dan jenis lainnya menciptakan krisis narkoba terburuk dalam sejarah Amerika Serikat.
Sungai Progo juga digunakan sejumlah pecinta olahraga kayak.
Nah, itu karena itu terus loh kok.
Mungkin mikirnya kan, oh masih bisa, masih gerimis, jadi kayak tetap.
Berasal dari daerah yang berbeda, pastel jalangkote maupun panada ketiganya memiliki cita rasa tersendiri.
Kita langsung siapkan juga e-tol yang sudah tersedia.
That's the right fit for me. So I would love to. And you know,
Itu memang berasal dari konsesi-konsesi sawit.
Kamis tanggal 20 Oktober tahun 2000.
Curhatan yang akhirnya dibuat jadi film panjang.
Non akademik di sini lebih mendapatkan porsi yang lebih besar dibanding akademiknya.
Saya sudah ketemu kemarin Perdana Menteri Bangladesh, ketemu juga Perdana Menteri India.
Untuk itu penggunaan hair tonic atau hair serum sebaiknya dikonsultasikan dengan dokter. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Kalau memang kita nyatakan sehat, pasti kita imunisasi.
Tapi kelihatan dari sekarang ini udah mulai agak sedikit surut.
Yang didirikan pada milenium keempat sebelum Masehi.
Jadi kalau kita lihat di fin-nya itu teman-teman saintis kita dan monitoring mitra kita di lapangan.
Yang diwakili oleh National Transportation Safety Board atau NTSB.
Hanya bagi kita yang orang Indonesia, terutama bagi saya kan ini baru pertama kali saya puasa 8 dari 16 jam, 17 jam, 18 jam.
Kalau tadi di awal tadi sempat Mas Asarari mengatakan bahwa sebenarnya ini Gibran itu yang paling banyak disoroti.
Pagi, saya hanya makan 3 slice kentang.
Bahkan ada juga pelanggan yang berasal dari Sumatera.
Temannya yang lain, kura-kura ini sedang dititipkan di salah satu hotel binatang ataupun hotel hewan karena pemiliknya sedang keluar kota.
Perkiraannya apakah yang di atas 30 tahun itu masih bisa bagus menembak?
Ponpes Al Zaytun dinyatakan sebagai sesat, penyimpangan dalam ajaran agama Islam.
Makanya Jadi kalau gitu suami istri lain nyetir terus.
Ya menurut saya kekuatannya justru lebih bagus menurut saya.
Aturan selama perjalanan, aturan selama di rest area ini sudah mulai kita sosialisasikan.
Sesuai dengan jumlah putri dari Mbah Dalem Arif Muhammad.
Dia nggak dokumenter, tapi juga dia nggak seluruhnya fiksi.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Di sana nih, ini dengan adanya pelarangan untuk dine in ya, kan harus take away.
Dari puluhan sedulur sikep yang ada di tempat ini, saya menemui pasangan Salim dan Suparmi.
Agak unik sih kok kalau gue jadi pelatihnya juga gue omelin lu, Mas.
Tentunya ini akan menjadi tantangan sendiri buat Coach Shin Tae-yong.
Waktu itu pertimbangannya berarti selain gara gara pernikahan, nggak ada lain, nggak ada pertimbangan lain berarti.
Gitu. Sehingga memang perlu muncul kesadaran.
Tapi dalam satu sisi juga ini merupakan bisnis.
Kalau karyawan itu start dari 3 kali pengeluaran rutinnya dia.
Image ini penting sekali karena kalau teman-teman udah baca di berbagai media ya di dunia ya.
Tak ada beban melaksanakan aktivitasnya melayani kesehatan.
Di sekitar Kota Bogor atau dalam sebulan mampu meraup omset lebih dari 60 juta rupiah. Bahan.
Butuh partisipasi masyarakat agar PPKM-nya berhasil. Maka saya ngambil waktu di dalam waktu PPKM ini yang kedua ini gitu. Oke, seberapa luas komitmen ini berlaku, Pak Gubernur?
Melaporkan langsung dari Stasiun Harjamukti, Depok, Jawa Barat.
Ya kan? Draft pick pertama siapa yang milih di putaran pertama pasti?
Kan kalau misalnya lo tenis gitu ya.
Proses dia membatik itu nampaknya sangat berbeda dengan yang lain.
Jadi untuk khasnya sendiri ya kebanyakan hidangan Middle East sendiri seperti kunafe, baklava, gitu.
Kalau lihat roster Bali kan kebanyakan rookie rookie itu ya.
I had to ask the school director if I can.
Dia butuh buat ngejaga si.
Kemudian disusul dengan makan opor bersama.
Berarti mungkin terakhir nih Mbak untuk menutup dialog kita hari ini.
Aku mau rencana juga ada pengembangan tentang bikin klub.
Karena ini ya saya nggak bisa terima.
Yang lainnya sih sudah tidak terjadi genangan yang berarti.
Untuk kembali ke penginapan, saya memilih jenis transportasi yang lain.
Yakni tidak akan menggunakan duit negara.
Bahkan beberapa negara kan juga mereka buka penerbangan dengan Israel.
Tapi itu juga ada hubungannya dengan bagaimana ketersediaan lapangan kerja tadi.
Saya melukis sudah lama.
Masalah siap nggak siap sih benernya. Iya.
Seru ya tapi ya jadi bisa ketemu teman teman yang.
Dan kita juga memerlukan data yang pasti jumlah warga negara asing yang dimention disebutkan tadi itu.
Yang paling banyak misalnya salah satu contohnya itu adalah E. coli.
Yang dimungkinkan oleh pengaruh online.
Atau bahkan mungkin anak yang sudah agak dewasa juga ikut membantu keuangan rumah tangga.
Di antaranya menutup tempat hiburan dan tempat wisata.
Muhammad Arifin Rahim, ayah terdakwa Arif Rahman Arifin, tak dapat menahan air matanya.
Dengan metode ilmiah dan teknologi terkini,
Daerah bagian dari daerah aglomerasi.
Nggak dialami oleh Pak Prabowo atau Mas Gibran.
Tapi masakannya apa nih biasanya, apa Miki, untuk yang disantap mungkin yang paling mudah dan juga yang paling sulit.
Lalu dari rekening penampungan itu setiap bulan memang ditransfer.
Contohnya misalnya dalam konteks ini pada saat live.
Karena tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Kalau urgen bagi pemerintah mungkin ya karena sudah terlanjur janji dengan Tiongkok.
Upaya untuk pengendalian pencegahan tambang ilegal sudah dilakukan sudah.
Ya, memang ini tentunya akan ada pengaruhnya ya.
Yang disebut oleh Bung Pipa tadi semuanya benar, nggak ada yang nggak benar.
Contoh misalnya pada saat live.
Tapi itu adalah benar atau salah gitu.
Jadi berdasarkan pengalaman Piala Dunia itu, maka skenarionya kalau kita mau lolos dari fase grup.
Nah, Mas, kalau kita berkaca dari sepak bola.
Kita nggak ada perdagangannya yang secara resmi kayak.
Itu kira-kira yang bisa dilakukan, jadi mengatasi stunting sejak ibu hamil.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au.
Ini diperlukan agar cobek tidak lengket dan tanah tidak mudah pecah.
Sekali lagi gold standardnya tetap PCR menggunakan swab dari nasofaring dan orofaring.
Yang menuduh raksasa pencarian tersebut melakukan pengawasan ilegal.
Di Kabupaten Tuban, Jawa Timur, petani kacang tanah justru meraup cuan.
Selain latihan bermain di tempat terbuka.
Dan ini tentu saja merupakan kesempatan untuk melihat betapa indahnya pulau ini.
Lalu di bulan April 8,55 juta ton.
Diniatkan, katakanlah diniatkan untuk diimplementasikan.
Kayaknya bisa manasin tubuh, salah satunya seperti daging kambing begitu.
Karena tidak bisa mendengar suara kapten dan tidak ada pembicaraan yang bisa kita monitor.
Hari Sabtu sampai Minggu, jam 1 sampai jam 3.
Semoga saja dengan kehadiran wajah-wajah baru di sepanjang Jalan Pecenongan,
Dia tak pernah tinggalkan.
Mantan pelatih Socceroos itu senang melihat timnya unggul tepat pada menit kelima.
Awalnya juga dari niat kita gimana caranya.
Soal tata krama, aturan keraton, sampai sejarah keraton.
Sementara prototipe yang penting mereka melakukan transfer teknologi.
Jadi biasanya kalau proses syuting film mungkin ada semacam timeline-nya.
Seharusnya dokter umum itu ada 174.000 orang dokter di seluruh Indonesia.
Nah, itu tadi Freddy, beberapa PR begitu ya dari LRT Jabodebek yang sudah resmi beroperasi.
Dan target mereka itu ya harus diimbangi dengan latihan mereka gitu.
Ambil yang terpintar dari Indonesia.
Saya bilang, kita ini harus punya karakter.
Jatuhnya. Iya, cuman kita optimis kita juara grup.
Dan banyak dinikmati oleh golongan mampu.
Undang-Undang Cipta Kerja ini menjadi kekhawatiran sebetulnya bagi Gen Z dan juga millennials.
Namun masih bisa mempertahankan kesadaran biasanya.
Silakan Pak Ganjar untuk menanggapi pertanyaan dari Pak Prabowo.
Kereta panoramik ini untuk pertama kalinya bisa menjadi alternatif perjalanan mudik atau libur Lebaran Anda mulai tahun ini.
Kalau nggak Avan sama Katon nembak dari luar terus ya.
Waktunya dimulai dari Anda berbicara.
Meski harganya murah, rasanya tidak bisa dipandang sebelah mata.
Value nomor satu dari mereka itu adalah kebanggaan nasional.
Setiap bulannya ada angka sekian rupiah yang akan digunakan untuk membayar kewajiban-kewajiban tersebut.
Saya sudah berumur 55 tahun.
Untuk terus berlatih sepak bola.
Lantas kenapa harga beras bisa naik?
Menurut saya harusnya seperti itu.
Dengan dominasi bencana banjir, puting beliung, dan tanah longsor.
Karena.
Pelanggan harus menunggu dulu warung yang berkonsep food truck ini datang jam 7 pagi setiap hari Minggu saja.
Tetapi kalau dilihat sajalah sekarang.
Terima kasih. Budaya adalah sangat penting.
Upaya pembenahan trotoar yang dilakukan pemerintah DKI Jakarta memang masih terus berjalan alias work in progress atau belum rampung.
Sudah mempunyai kadar kolesterol yang di atas normal.
Desain arsitekturnya lebih artistik dengan susunan kotak-kotak segi empat.
Mahal ya gorengan di sini sekarang.
Yang kedua apa Undang-Undang Cipta Kerja.
kepolisian mencatat pergerakan masyarakat di mudik lebaran dua ribu dua puluh empat
Pasti pembuatan vaksinnya sama.
Dan ya tentu saja ada yang pemodal-pemodal di belakangnya kan, tentu saja kan.
Dan ada kabar soal pemain mereka Kaoru Mitoma yang akan absen karena cedera ini.
Gulai opor sama ketupat rendang segala macam.
Yesus mengatakan hal ini ketika Anda meminta pengampunan atas dosa-dosa Anda. 1
Ketua Subkomite Investigasi Kecelakaan Penerbangan KNKT.
Menurut Kepala Program Studi Manajemen Industri Catering Universitas Pendidikan Indonesia Dewi Turgarini,
Biasanya kita akan melihat pelunasan kita utamakan yang angkanya paling kecil.
Sehingga layanan kesehatan di puskesmas non covid juga tetap berjalan.
Tangkap menangkap juga terjadi di Tangerang.
Tanyakan adalah ini pakai metode apa?
Dengan payung ataupun berjalan di tempat teduh.
Di Kota Makassar dan sebagian daerah di Pulau Sulawesi.
Bila kemudian nanti ada aspek aspek tertentu yang harus dipenuhi.
Entah kenapa gue tuh suka banget memaksa diri gue tuh dengan hal-hal yang cewek gitu.
Nah, yang kedua adalah melakukan pembagian rekening.
Kebetulan banget di sini ada pohonnya loh.
Dengan beberapa temennya ngumpulin.
Keuntungan kita tuh kadang kita dibantu sama polisi gitu.
Kurang lebih 1,5 tahun terjebak dalam dunia prostitusi.
Mungkin nggak diajarin secara langsung, tapi apa yang aku lihat dari mereka mungkin.
Dan mereka pun tidak tahu bagaimana caranya untuk mengambil organ tubuh.
Dan tapi mencoba ke ranah profesional.
Di mana di sana tersedia mata kuliah yang bisa diakses oleh mahasiswa.
Undang-undang kita melarang judi gitu kan.
Maka beberapa prajurit dari Lombok yang sakti dibawa ke Bali oleh raja.
Karena misalnya sering menonton potongan-potongan Pak Anies atau Pak Ganjar atau misalnya Pak Prabowo dan Gibran.
Kecil berwarna hijau segar.
Sampai umur 35 katanya.
Juga disesuaikan dengan musim di Jepang yang akan disajikan chef di restoran ini.
Jadi habis naik ini saya bisa langsung naik KRL, terus turun deket kantor bisa jalan kaki.
Faktanya mereka 600 juta ton dalam negeri.
Menu lontong cap gomeh ini tergolong spesial.
Dan ada beberapa udah 3 pekan nih.
Saya sudah sampai di Desa Sumber, Kecamatan Kradenan, dan saya akan menyambangi sedulur-sedulur Sikep di sini.
Kalau saya sering ke sini itu pada saat lagi pasang.
Pada bulan Ramadan, pengelola masjid rutin menggelar ceramah agama untuk berbagi pengetahuan Islam.
Pembahasan kali ini akan dilanjutkan dengan enam perintah berikutnya.
Dan libur di Korea itu dimulai dari Sabtu hingga Senin.
Pertamax saja disubsidi padahal udah ada undang-undangnya.
Kita menarik diri, mengevaluasi.
Senyum, karena memang seenak itu sih ini, bener-bener.
Itu sebenarnya yang sering kami sarankan.
Isi kuota pemain karena kurang seleksinya. Iya.
Di antaranya di kota Bandung. Konsumennya masyarakat Eropa di Nusantara.
Stay. It's very important. A lot of people.
Tapi di sisi lain, Mbak Eva, menurut saya yang penting adalah kita tahu bahwa dalam kondisi terjadinya peningkatan kasus yang luar biasa ini,
Berat badan bisa bertambah naik.
Dari PAM juga ada, dari gerobak juga ada gitu.
Setidaknya terjadi 2.701 kasus di seluruh Indonesia.
Dengan adanya rumah makan restoran Braga Permai atau Moison Borigen.
DPR-nya diam-diam saja nih.
Dan posisinya sangat strategis.
Supaya bisa mengambil pilihan yang tepat.
Bagi orang awam, olahraga golf mungkin terlihat tidak terlampau sulit untuk dilakukan.
Lebih mungkin merasakan tidur dalam yang lebih nyenyak.
Ps ini diatur oleh pilot.
Istilahnya Westbrook juga masih prime banget.
Seperti itu? Paling relate tuh pas masa-masa ujian gitu kan, karena banyak sekali tugas-tugas yang.
Mungkin sebenarnya kan kita tahu ya.
Sehingga nanti ini akan membangun ekosistem antara hulu sampai dengan hilir.
Sampai berjumpa kembali dalam siaran berikutnya.
Saya penasaran bagaimana Holidin mengolah limbah ban ini jadi tempat sampah.
Karena salah satu hal yang paling
Dan diduga terlibat jaringan teroris kelompok Jamaah Ansharut Daulah atau JAD.
Dan kemarin evaluasi dengan presiden.
Melainkan juga menggabungkan dengan siklus perputaran matahari.
Jadi kita tidak tahu apa materi pemeriksaan karena tidak boleh diganggu.
Semakin umur bertambah semakin ngerti nembaknya.
Untuk mengatasi hal itu, fasilitas rest area disediakan agar para pengemudi bisa beristirahat.
Ada kebudayaan yang sama ya, yang mirip dengan masyarakat Tiongkok.
Nah, jadi kalau menang dan kalah itu akan bahasanya judi online gitu.
Dari sejak Senin kemarin Polda Metro Jaya juga sudah.
Ya kayak yang lo bilang ya, anak Indonesia kayaknya lebih suka bola sih dulunya.
Sejak awal tahun 2022, sebagian angkot atau mikrotrans di DKI Jakarta dilengkapi fasilitas pendingin udara.
Bilang nangis karena ini kenapa Prabowo diserang sih?
Kebetulan rumah tinggal di daerah Parongpong ya.
Spot dive selanjutnya berada di pusat kota Biak Numfor.
Waduh, perut bisa makin lapar nih ya.
Akar permasalahan is the illegal occupation.
Ia kini dapat lebih menikmati makanan yang disantapnya.
Dalam artian tuh yakin tuh ya nggak terlalu over gitu. Kayaknya aku bisa menang nih sama si Zhang Nan gitu.
Penampakannya, kalau saya ini ada tambahan ya.
Dan UMKM ini kan kontribusinya sangat besar,
Karena kalau kita lihat apa yang terjadi mungkin di beberapa event konser.
Luar biasa, tapi kita kalau lihat polarisasinya ya.
Dari situ kemudian bisa juga dilakukan memastikan langkah-langkah kesiapsiagaan.
Mr. Stevenson adalah putra mantan.
Bagaimanapun itu nanti kan akan kita rilis lagi biasanya.
Buat gue Jordan udah menjadi the God.
Pagi, perusahaan ekspedisi barang yang telah eksis sejak tahun 1972 ini menerima beraneka.
Anak-anak yang sedang belajar bahasa.
Meski mundur dari PSI, namun perjuangan saya menyuarakan aspirasi, merumuskan kebijakan, dan mencerdaskan rakyat tidak berhenti.
Tapi kalau misalnya ada yang pengen jadi pembalap, gue pengen jadi pembalap F1 gitu. Ya harus dari kecil.
Jadi kalau udah begitu kita sekarang bagaimana kita kiat kita supaya jangan naik lagi nih.
Maksudnya yang diekspos lebih ke situ gitu kan.
Salah satu cara yang dilakukan Dekranasda NTT dalam membantu para penenun.
Untuk tahun-tahun sekarang gitu.
Hal yang ditunggu-tunggu kalangan buruh setiap jelang akhir tahun akhirnya terjawab, yakni penetapan kenaikan upah minimum provinsi 2022.
Iya, diisi sampai penuh.
Apa yang bisa kamu sampaikan untuk kemerdekaan Republik Indonesia untuk 78 tahun ini?
Direktur dari Communicable Disease di Departemen Kesehatan New South Wales.
Untuk penyakit kanker yang sering menyerang wanita ya, itu untuk kanker payudara.
Udah akhirnya itu pun sama persis sama ABL.
Atau misalnya ada ancaman yang namanya resesi.
Tapi pertanyaannya gini Dila, kalau ngelihat dari prestasinya nyontek dulu nih.
PKB gimana teman-teman PKB nih? Ya,
Tapi nggak kepilih karena waktu itu saingannya lumayan berat.
Biarlah ku bernyanyi.
Jadi 2 tahun berturut mereka nawarin saya.
Untuk mempersiapkan umatnya atas peristiwa besar dunia.
Dan Desember itu mulai pre-season untuk mempersiapkan tahun depan.
Walaupun kemudian pertama angkatan Egy.
Kibrodin menjual wayang berbahan baku kayu hasil karyanya ini.
Di dalam program acara Lagu untuk Anda.
Sekarang situasinya sangat tidak bagus.
Lu masuk mau foto di IBL kan nggak bisa.
Hidangan ini ada di Desa Jatiluwih, Kabupaten Tabanan, Bali.
Namun bedanya, gaya Santorini ini dikemas dalam bentuk restoran yang bernama Cunda.
Tapi paling dekat sih PJ itu. Punya PJ dekat itu. Cottage-nya PJ dekat banget sama lapangan.
Awak kabin Japan Airlines melakukan pekerjaan yang luar biasa.
Tak hanya modal tampang, soal rasa tetap menjadi andalan.
Sekarang kita pengalaman kemarin Juli-Juli dengan Delta varian, kita lebih siap.
Ya akhirnya kejawab juga ya Chen ya selama ini.
Sekarang kalau kita hitung jumlah puskesmas dan fasilitas kesehatan primer,
Karena beliau tidak mengoreksi, saya ingatkan aja pertanyaannya.
Suka dukanya, ya kalau sukanya kan.
Dengan video yang muncul di media sosial tentang polisi moralitas yang memulai kembali tindakan keras mereka terhadap perempuan.
Dan kita sebagai pemimpin harus bisa beri contoh.
Kayaknya lu pick up games terus deh kalau gue liat ya.
Dia bisa alihkan untuk diinvestasikan.
Gitu. Nggak jujur itu nggak profitable gitu ya.
Hari ini mungkin kalian udah pada bosen di rumah aja ya, Bu ya. Dan.
Kini, Zia bahkan sudah bergabung sebagai
Jadi silakan pilih nyamannya yang mana.
Harus berprestasi sebenarnya, harus punya sesuatu untuk keahlian sesuatu untuk bisa sukses gitu kan.
Yang keempat, kondisi bencana alam.
Tapi coach Gibi emang lebih percaya mungkin sama yang muda muda kayak Agassi aja.
Juga tindakan untuk memberikan batas 2 tahun dalam persewaan.
Diselenggarakan oleh keluarga atau kelompok masyarakat di taman dan kebun.
Hari itu semakin dekat.
Film-film dari Australia misalnya.
Apa kabar Anda semua, para sahabat pendengar setia Radio Advent Suara Pengharapan?
Sempet kayak nyuruh lu kayak apa, coba main bola nih segala macam gitu-gitu.
Jadi nggak sabar nih untuk icip-icip.
Kalau kita berbicara tentang masifnya.
Kita nanam gampang sekali yang namanya cabai rawit, cabai merah ini gampang banget.
Tapi ya kalau gue lihat banyak di portal berita, ya banyak rookie-rookie yang sebenarnya tidak banyak dijagokan juga oleh media-media di luar ya.
End. So if both sides of your egg was
Atau sebesar 4.919,7 US dollar per kapita.
Mimbar dengan ukiran yang diberi cat prada emas ini selalu dirawat sehingga peninggalan Haji Abdurrahman asal Lombok tersebut tetap dapat dilihat keturunannya.
Apa saya
Kami juga ada petugas-petugas di taman, terutama Taman Eco Park ini yang ada di Tebet.
Gini, gini, Kiki maju.
Untuk IBL musim ini.
Dan apakah dalam menggunakan uang THR untuk hampers, perhiasan,
Ahli gizi menyarankan cara lain mengantisipasi penyakit yang datang setelah Lebaran.
Kala mengingat kondisi David usai dianiaya Mario.
Sampai sekarang kalau misalnya balik ke bubble masih main juga atau gimana?
Olimpiade Paris 2024. Strategi khusus akan diterapkan oleh Rahmat Erwin Abdullah untuk mengecoh lawan dengan tampil di kelas yang berbeda sebelum Olimpiade. Rahmat sendiri
Ini penting memang paradigma bansos.
Mindset permainan itu masih bisa dilatih lah kayak gitu.
Tak menggelar acara buka dan sahur bersama selama bulan Ramadan.
Kalau misalkan bikin panda itu kena 50, kalau bikin masjid 50, kalau bikin angsa atau burung itu kena 35-an.
PLT Kepala Badan Pusat Statistik Amalia Widyasanti menyatakan.
Per Maret 2023, kasus kekerasan terhadap perempuan saja di ranah personal nyatanya yang dilaporkan 10.000 kasus.
Sayang sekali BNN sudah tidak bergabung dengan kami.
Lain dengan Pak Mahfud atau Pak Mohaimin.
Dan tak hanya itu, para WNI juga memanfaatkan momen Piala Dunia ini untuk mempromosikan kebudayaan Indonesia yang ada di Qatar.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Untuk memastikan bahwa demokrasi ini memang harus ditegakkan.
Pak Ir. Soekarno. Siapa?
Pemerintah juga kembali berdalih ini adalah merupakan salah satu shock absorber.
Dan kalau ini terjadi, kita masuk ambang bahaya.
Salah satu hotel yang menyediakan sajian kuliner santap sepuasnya selama bulan Ramadan adalah The Langham Jakarta.
Itu juga kan terbatas juga. Waktu itu seleksinya juga terbatas.
Dan siap untuk disampaikan untuk masyarakat. Gitu, Mbak.
Terima kasih sudah menaruh pagar perlindungan di sekitar kami.
Dan waktu adalah apa yang diperlukan.
Tanah lunak itu akan mengalami resonansi yang bisa memperbesar guncangan gempa.
Oh ya, hampir setiap hari.
ini tidak harus masuk ke solo lagi karena joglo semar itu sebenarnya dari jogja bisa bawain langsung semarang ini tidak harus masuk ke solo lagi
Dia juga kasih input ke kita, kita nanya juga.
Akhirnya ini ada kemudian yang datang.
Yang menarik dia itu kalau melakukan batik itu seperti fokus dan kontemplatif.
Ataupun diharapkan oleh publik adalah ekonomi kerakyatan.
di mana ikan paus pilot bersirip panjang umumnya ditemukan di lepas pantai
Editor dalam gerakan sosial yang disebut Ayo Main.
Lamanya waktu kepengurusan sangat tergantung dari kelengkapan persyaratan dan banyaknya antrian di masing-masing daerah.
Itu sudah melalui perhitungan yang sangat matang.
Program-program yang sudah berhasil sekarang ditambah dengan program yang kita usung di Paslon 02.
Dia meletakkan senjatanya dan mencoba membereskan pikirannya mengenai konsep pengampunan, bahkan untuk musuh terburuknya.
Baik itu buku, e-book maupun e-journal.
Jadi mulai peraturan knalpot racing dilarang, nah itu turun.
Memperhatikan kondisi tubuh adalah hal penting sebelum memutuskan memilih metode diet.
Tetapi tidak sampai ke belakang.
Pasti nggak akan nanam padi.
Jadi benar-benar hanya proposal kampanyenya dia saja.
Sudah diambil aset asetnya, sudah disita.
Mereka belum tentu mengeluarkan pemberitahuan penagihan utang.
Luasnya sekitar 6.000 meter.
Di balik bubur ayam, saya menemukan kuning telur ayam kampung. Namun tak perlu khawatir, meskipun
Term stays, and we would congratulate the government.
Kira-kira sedikit yang kiri agak di depan.
Sahabat pendengar, kalau saja dunia kita ini benar-benar mengikuti aturan yang nampak jelas ini,
Dan kemudian terkait dengan tanggapan.
Yang disambut rasa senang para pemohon SIM.
Nanti sebab Dia baik.
Karena kita kalau kita lihat dengan harga seperti hari ini.
Nah, oke, ini gue dulu dulu.
Yang ditanya juga kadang adalah performer.
Sehingga menjadi tempat kondusif bagi kuman dan bakteri untuk berkembang dan berisiko terkena ISPA.
Maka membutuhkan tenaga yang lebih besar.
Ini seluruh Indonesia lu sambangin ya.
Di sekolah musiknya itu kan ada kamar-kamar yang berbagai alat musik gitu ya.
Lawan Persebaya. Terakhir ada.
Di www.sbs.com.au/Indonesia.
Jadi apakah itu opioid dan mengapa bisa sangat mematikan?
Yang apa, yang hijaunya kental itu.
Walaupun nggak main, tapi ya.
Dan kopinya, kopitiam ini beda dari yang biasa saya makan kopinya.
Dan dia merasa terganggu dengan misalnya sesuatu informasi yang akan diangkat gitu.
Ada beberapa daerah-daerah di luar Jawa yang memungkinkan harganya sebenarnya setara dengan yang ada di Bau-Bau.
Mungkin cari tempat favorit yang paling recent, yang paling terbaru mungkin ya. Yang mana yang Jadi 2
Karena itu suamiku suka banget sama mobil-mobil 90-an, 80-an gitu.
Dari IBL dan sekarang nih spesial juga nih, Bo.
Nah, sebetulnya kami dari KOR sudah memperkirakan bahwa memang tidak akan sampai sebagaimana yang diperkirakan Kementerian Keuangan.
Terutama Cikampek, umpamanya Jakarta Cikampek itu kan kalau dia satu arah ya, itu.
Jadi dia tuh ada sesuatu yang bisa dicolokin kabelnya.
Lo harus cari tim sendiri, lo harus kasarnya lo modal diri sendiri gitu.
Panjang ini, ada banyak fakta-fakta.
Karena ini under nama kampus juga kan.
Sehingga kita harus ditantang atau pelaku UMKM tertantang untuk mengisi ruang itu.
Iya, kuncinya ekosistem yang sehat.
Yohanes Suprapto juga salah satu orang yang diorbitin oleh Coach Dhani kan.
Dan mereka jadi pemenangnya.
Jadi rasanya itu ada gurih-gurihnya plus lebih padat.
Sejumlah kecelakaan di perlintasan kereta api terjadi di berbagai daerah di Indonesia dalam beberapa bulan terakhir.
Andrea, saya ingin konfirmasi langsung ke Pak Arief nih.
Pada saat itu Firly menegaskan bahwa tidak akan ada pemecatan.
Sebab ia adalah pendusta dan bapa segala dusta.
Jadi maksimal 20 orang yang boleh berkumpul dalam satu tempat.
Kota terbesar kedua itu kan adalah Aarhus ya.
Menyusun sate di atas talam.
Jadi ini saya kira yang perlu perhatian kita bersama.
Tentunya diutamakan yang namanya kompetensi.
Pemerintah kan tidak seluruhnya menanggung pembiayaan ya untuk penugasan-penugasan ini ya.
Antara Yesaya sama Yuda.
Baterai mobil listrik yang telah melalui usia pakai 5 sampai 8 tahun tidak lantas menjadi limbah.
Masyarakat juga harus sadar bahwa motor-motor yang umum dimiliki oleh masyarakat kita sangat lemah.
Agar air di dalam daging menetes ke bawah.
Nenek 92 tahun tersebut mengaku belajar membatik.
Ada harapan-harapan yang luar biasa.
Jadi kesempatan-kesempatan kayak gitu, nah itu termasuk juga salah satu program FIA.
Sehingga dia bebas mengakses konten-konten yang negatif.

yang mempunyai kasus tinggi DBD mulai tahun 2000.
Ada bau bebek, bau udang, matahari yang panas.
Tapi hasilnya luar biasa.
Dan orang Indonesia tapi yang belum warga negara, mereka sudah mulai mendapatkan vaksin.
Tempat pembuatan kapal Nabi Nuh yang menjadi kontroversi dan disegel pemerintah.
Yang telah kami sediakan bagi Anda sekeluarga.
Dan yang tak kalah menjadi favorit adalah omelet udang.
Rasanya itu bintang 5, harganya kaki.
Artinya memang MK sepertinya berat sebelah.
Tetapi kebalikannya, apabila kita menghormati, menghargai petani, peternak,
Maraknya kasus kekerasan dalam rumah tangga ini seakan menjadi isu yang tidak pernah usai bak lingkaran setan.
Di tempat ini, jalangkote dinikmati bersama sambal cair khas Makassar.
Ya, kita bisa mencoba mengerti juga mereka ya.
Walaupun kalau kita lihat biasanya kami di media sosial itu menganalisa tidak hanya bentuknya adalah bentuk posting.
Ya, beginilah kondisi di kolong tol Insinyur Wiyoto Wiono.
Soalnya emang dari beberapa tim sebelumnya kan. Iya, iya.
Yang memberikan beberapa jawaban nyata kepada manusia sepanjang sejarah dunia.
Apakah orang diselamatkan dengan menuruti hukum?
Yang menghibur netizen melalui konten komedi di salah satu channel YouTube pada 2020 lalu.
Membaca sebuah rencana strategis dari Kementerian Pariwisata.
Dan ketika bicara aspek kuratif ada dua.
Iya, ya mungkin gue tambahin ya kalau dari pandangan gue.
Ini sepertinya sangat jarang kami menerima atensi dari Halmahera ya.
Really good local working group that incorporated the posties and the management team, and we've sort of sorted through.
Jangan baru langsung teriaknya ke pusat.
Kalau dilihat dari hadiah sekarang lebih gede.
Nah, memang sempat booming waktu itu ketika.
Tentang misteri terdamparnya ikan-ikan paus itu.
2 years. Terus abis 2 tahun baru bisa balik ke Kanada atau Amerika atau Australia for the summer. But
Jadi kalau kita lihat putusan pertama Pilpres tahun 2000.
Itu akan dijadikan satu sehingga mereka nanti mungkin bisa lebih baik.
Saudara loh. Iya, betul, betul.
They can as these steps are taken. I'm obviously not going to criticise the important work that the ATO does. I know, speaking to the Commissioner and others in the ATO, that when they can
That situation is, of course, very fluid.
Jadi ini jangan sampai menyurutkan semangat dari para pemain kita.
Hasil baca-baca informasi dari rekan-rekan.
Di tempat ini, anak-anak usia prasekolah hingga sekolah menengah atas.
Yang aktif mengadakan pengajian dan event-event lainnya.
Dipotong menjadi dua, kecil-kecil ukurannya.
Dan berakhir 24 Mei.
Rame-rame terus permasalahannya menurut.
Kan ada rata-rata tuh, rata-rata orang tinggi biasanya di SMP tuh.
Lagi. Biasanya pakai lontong atau pakai mariam ya?
Vanili sering disebut juga emas hijau karena menghasilkan cuan fantastis dengan perawatan mudah serta bisa menggunakan lahan yang sempit.
Tokoh nasional, jadi nggak usah khawatir soal nasional.
Ia ingin dana pensiun BUMN bisa dikelola secara profesional.
Mentreatment karet ban itu susah ya.
Tangan dan kaki akan berjalan seirama dengan kedua lutut yang terlipat.
Oke, kayak lu dulu awalnya dari go-kart kayak gitu. Itu sekarang masih ada?
Sehingga rambutnya mulai rontok dan menipis.
Lo pasti bisa ya either lo bikin musuh atau bikin temen.
Dan diberikan bekal pelatihan, pendampingan.
Tapi di lingkungan tempat tinggal Tera itu orang pada tahu nih.
Yang pertama ada salmon ceviche.
Bruno gak mau kalah, ayah juga dulu shooter gitu kan.
Zulhas menjelaskan kenaikan tersebut dipicu oleh meningkatnya permintaan telur ayam.
Uang ini menjadi simbol tekad dan optimisme menyongsong bangsa gemilang.
Permenkes nomor 30 tahun 2003.
Keterlibatan WNI, apa namanya, WNI di Qatar sendiri sangat-sangat aktif ya.
Dalam sebuah tindakan yang dipicu oleh beredarnya posting di media sosial.
Reza Siregar, Angga Cita Kusuma, Jakarta.
Dan kalau tadi udah sempat disinggung juga yang All Star 3 kali dan 4 kali juara nasional gitu kan.
Kesehatan yang keluar negeri.
Tapi saran dari Pak Luhut ini menjadi pertimbangan yang cukup penting nggak bagi Pak Prabowo untuk bisa membawa masuk orang-orang ke dalam pemerintahannya nanti?
Jadi di Bali ini pariwisata itu hampir menghabiskan pertanian kami.
Untuk apa, bagaimana dan berapa lama kan kita harus ada kayak misalnya nggak ada bahan makanan bagaimana nih, karena kan banyak toko atau pusat perbelanjaan.
Jadi kalau apalagi gara-gara pandemi ini ya, dulu nyaris nggak ada space ya.
IMI-nya kan mereka punya komisi Women in Motorsport.
Di tengah penurunan level PPKM juga.
Harus ada tangan orang tua yang juga.
Total sementara ini ada 36 posko yang akan kita siapkan.
Apakah Kemendak mengecek di sana?
Terima kasih dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Dan Kapolri sendiri sudah meminta agar ini diusut tuntas.
Menutup sesi paparan kita. Kelima.
Itu pernah terjadi gempa yang kelasnya magnitude 7.
Orang-orang inilah yang menggantungkan hidupnya dari kuda dan kereta delman.
Akan mendapatkan nilai tambah.
Yakni pada Kamis siang, Jokowi mengaku sudah bertemu dengan Prabowo pada Rabu malam.
Siapkah kita dengan kedatangan Yesus yang kedua kali?
Kadang-kadang orang suka mikir apa hubungan antara ekonomi dengan hukum.
Baik, sampai saat ini Kompolnas sendiri terus melakukan pemantauan.
0,18%. Nah, tapi seperti tadi dikatakan, kita beruntung karena di sisi yang lain harga komoditas itu sedang mengalami peningkatan yang luar biasa.
Bangsa kita itu suka dengan yang manis-manis.
Diberikan itu memang sepadan dengan.
Dengan berolahraga bisa membantu melemaskan otot dan melepaskan hormon kebahagiaan.

Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Itu dia akan bisa dalam tanda petik mempengaruhi preferensi politik mereka.
Apakah lo butuh ngambil jenjang pendidikan yang selanjutnya? Wih, bridgingnya enak.
Nah, ini sebenarnya yang mau disoroti besok oleh Pak Mahfud.
Habis waktu 1 jam untuk keluar parkir ya.
Layaknya Santorini, bangunan ini bernuansa warna biru dan putih yang dominan serta lantai dari batu alam.
Sekedar dipublish kami peduli, tetapi informasi yang kita terima bahwa 80% produk yang dijual masih produk impor misalnya.
Untuk menutup ini saya punya cerita singkat yang mungkin bisa memotivasi kita, menolong kita. Oke.
Pimpinan Ombudsman Sumatera Utara dan tim juga menemui warga sekitar lokasi jalan yang dijual.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Hannah Kwon untuk SBS News.
Selain sambal bawang original, pilihan sausnya di sini juga beragam.
Jadi jangan menumpuknya 7 dan 8.
Tiap Ramadan, berbagai hotel termasuk hotel bintang 5 berlomba untuk menyajikan aneka kuliner santap sepuasnya.
Terletak di samping Istana Raja Abdul Aziz di distrik Al-Murabba, Riyadh, ibu kota Arab Saudi.
Selamat pagi Mbak Prita, bagaimana kabar Anda?
Saya bina sekarang itu nggak mudah sebetulnya.
The Australian Bureau of Statistics.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Tapi gue penasaran sih sama Sultan.
Namun acap kali akar persoalannya tidak berada di sekolah.
Mewajibkan badan usaha mencantumkan kandungan gula dalam bentuk label gizi makanan.
Kita sudah pada fase 560 tahun.
Dari pemerintah kemarin sudah mensepakati adanya.
Dan udang ukuran besar Rp180.000 per kilogram.
Kemarin sudah berapa 21 rekening katanya sudah diblokir dan sebagainya, kita nggak tahu jumlahnya.
Untuk menagih utang dengan secara otomatis.
Kalau SM kan kalau kelihatannya tuh kayak kos kosan tuh.
Baik itu untuk mereka, tim yang ada di balik layar ketiga paslon ini atau kita sebagai pemilih itu sebaiknya seperti apa, Mbak?
Apalagi secara hukum tidak ada masalah.
Baik, Rio, kami akan menanti bersama apa saja yang akan disampaikan.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan yang berbahagia.
Bahwa misalkan pengaturan soal minuman beralkohol.
Kalau misalnya dari prediksinya.
Menurut lo apa yang pengen banget lo kembangin gitu dari gaya bermain lo?
Berarti gaji di BBM bisa langsung DP rumah.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan. Tuhan memberkati.
Mungkin dari sisi Sixers ngelihat itu gitu loh.
Jadi tidak perlu berlebihan, juga tidak jangan kekurangan.
Empat, menyatakan terdakwa Putri Candrawathi tetap berada dalam tahanan.
Tadi kita bersepakat secara mufakat bahwa 1 Ramadan 1444 Hijriah.
Ya kan? Dicoba sama si A, sama si B, sama si C.
Kita bisa bekerja sama, kita bisa bareng-bareng mengembangkan ide kita.
Dan nasi putih yang ia timbang sebanyak 100 gram per hari.
Jadi yang beda memang dari mie tarempa ini adalah ikannya.
Gue mikir hancur gue sama siapa nanti gitu kan.
Untuk rencana ke depannya kita dapat informasi memang akan ada.
Jadi saya rasa tidak ada nilai politisnya.
Baik 3 kilo maupun 12 kilo gitu ya, Maggie.
Itu bisa saja sampai 10, 15, atau bahkan 19 juta rupiah.
Gitu kepada para bakal calon.
Atau nggak balik gara-gara mungkin kangen pacar atau gimana?
ya kalau misal kita gunakan logika itu sepertinya bisa ditemukan oleh pak luhut
Susah karena ini semua dipolitisasi.
Dan tidak banyak event organizer basket yang backgroundnya emang anak basket beneran.
Jadi Alexandra Asmasoebrata pernah nangis pas balapan.
Memasak di dapur yang dilakukan para ibu hingga menggarap lahan pertanian dan menanam padi yang dikerjakan bapak-bapak.
Itulah yang membedakan surga dengan tempat-tempat yang lain.
Atlet di Indonesia kurang cocok nih.
walaupun mereka beragama atau sosial atau kulturnya
Tapi saya menunggu baik Gibran maupun Gus Imin.
Itu kan meningkatlah harapan kami nanti ke depan.
Lalu kami lanjut ke tempat makan siang.
Menghadiri acara deklarasi kampanye damai yang digelar oleh KPU di gedung KPU Jakarta Pusat.
Dengan realita kebutuhan sehari-hari yang naik seperti bahan pokok ya.
Untuk waspada akan kasus campak.
Sebenarnya bukan Cade Cunningham-nya doang.
Kalau di tahun ini itu dimulai dari
Yang telah membantu terlaksananya investigasi ini.
Karena saya pertama kali, jadi saya mau tahu ini kira-kira.
Kesibukannya sebagai seorang dokter gigi membuatnya lebih nyaman berolahraga di rumah dengan bantuan aplikasi.
Kepada CNN Indonesia Newsroom pada malam hari ini.
Jadi jadinya pewarnaan alam itu saya pakai daun nila.
Ya tahu sendiri ada Widi, ada Avan, Yeriko gitu kan.
Itu kan sebenarnya apa kelanjutan dari battle 2 lawan 2 gue 2 sama Densu. Cuma yang menarik memang gue di situ rilis produk sama Maternal Disaster.
Pak Aswara, apa saja langkah-langkah konkret
Dan memang dasarnya bisnis itu betul-betul tadi murni untuk kemanusiaan.
Tradisi yang dijalankan, informasinya dari Hamengkubuwono.
Sehingga pembangunan yang terjadi.
Mas merasa dirugikan nggak Mas sebagai Mas pengrajin knalpot ini?
Akhirnya kan lu di tahun ini lah ya kayak Nesa karena setapak mundur juga kan ya.
Banyak pula caleg yang terjebak.
PLN mencanangkan konversi tabung gas LPG 3 kg menjadi kompor induksi.
Dapat izin dari beliau, akhirnya.
Nah, sekarang saya mau foto dulu ya.
Tapi apakah dibuang begitu saja? Enggak, masih bisa dibikin.
Berdiri dengan baik, sesuai postur. Kalau yang kasat mata adalah tentang usia emosional, usia.
Dan tak terlihat banyak percakapan antara biarawan satu dengan lainnya.
Tidak ada urgensinya untuk melakukan hak angket.
Jadi, produk mereka bisa tahan 1 sampai 2 bulan sesuai tanggal expired pada kemasan. Paling kita.
Kemudian di hari ini tuh sebenarnya siapa yang menguasai?
To square one. Keputusannya harus dimulai dari.
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto mengatakan,
Sehingga angka berapa sih yang paling baik untuk petani.
Walaupun tim Irak dan Filipina bukan tim yang dapat dianggap remeh ya Pak ya?
Meski masih berada dalam kondisi pandemi, kreativitas seniman lokal di Kota Pematang Siantar.
Pertama, untuk mendorong pengajar dan pelajar melek teknologi.
Lainnya pemerintah yang cukup berat ya.
Atau tidak mau sampai orang tuanya tahu dan lain sebagainya.
Candi cuma ada tiga di sini, di Indonesia.
Luangkan waktu sejenak melihat sesuatu yang berjarak 20 kaki.
Biar percaya diri aja, karena kan dulu kita pas kecil kan banyak tuh yang geng-gengan atau apa.
Dosis penyuntikannya diklaim oleh pihak produsen cukup satu kali suntikan saja.
Jakarta mendapatkan jatah 10 triliun rupiah.
Perlu dirawat karena ini juga aset, ya kan.
Di tempat yang indah.
Kalau hal yang tidak kita inginkan itu terjadi, bagaimana?
Persen susut, saya umur
Suhu dalam pembakaran bisa mencapai 600 derajat Celcius.
92. Nah, berarti kan harus masuk nih kan bola terakhir kan.
Stok Bulog sih sebenarnya aman-aman saja ya.
Kemudian dia punya kakak yang memang di bidang seni.
Jadi berbeda dengan sentimen negatif yang kesannya batubara udah kiamat.
Agar sesuai dengan pedoman perilaku penyiaran dan juga standar isi siaran.
Mulai dari mencongkel batu kapur,
Nah, kalau ini beda, seperti semi-semi modern.
Jumlah ini meningkat menjadi 7,51 miliar pada 26 Maret.
Jadi ya temennya mungkin lebih sedikit.
Kita bisa lihat bahwa di sana kondisi trotoarnya sudah direvitalisasi, sudah besar, dan konektivitas yang tadi dikatakan adalah menjadi hal yang penting.
Apakah ini artinya bahwa untuk bisa keluar dari masalah ini memang kita harus membutuhkan penanganan dari luar?
Apalagi pasca pandemi ini kita tahu sangat sulit.
Jadi kayak mood booster gitu kan katanya ya.
Tes ini akan ditindaklanjuti dengan vaksinasi.
Sholat ini sangat dibatasi oleh pemerintah Saudi.
Oke, tapi itu berarti bukan mengacu ke lawan-lawan politiknya Pak Prabowo ya?
Habit, secara pola hidupnya.
Betul, karena memang harus banyak dirubah, orang cabai aja mahal.
Karena ini acara semuanya outdoor.
Namun ATO membela tindakan mereka.
Yang panas dan lembab.
Ternyata masih ada. Mungkin Mas Asari bisa cerita kepada kami ya.
Dengan kata lain, sekian banyak studi justru ingin mengatakan aksi semacam ini bisa dilakukan oleh siapa saja dan bisa menimpa siapa saja.
Jadi kita punya mitra dan network yang cukup banyak ya.
Di Indonesia, gamers berbasis mobile mendominasi hingga 70%.
Itu benar-benar positif atau benar-benar negatif ataukah tidak.
Ini membuktikan bahwa makanan sehat itu ternyata enak kok.
Pendengar, baru-baru ini sebanyak 28 ekor ikan paus pilot mati akibat pendamparan massal di pantai Australia Barat.
Seekor burung merpati bernama Jaguar milik Junet, warga Pekalongan.
Masjid ini menjadi ikon baru Jawa Timur.
Mas bisa lihat berapa banyak pemimpin-pemimpin bangsa.
Tapi itu jatuhnya masih amatir atau udah?
Apa saja nih Pak antisipasi yang bisa disiapkan begitu ya untuk mengantisipasi kepadatan arus balik pemudik?
Yuda, Firdan masih bisa itu umur Sultan lah, sama seumuran, seangkatan lah.
Api yang membara ini berasal dari makanan yang namanya kavurma, potongan daging sapi yang ditumis pakai paprika, bawang putih, dan tomat.
Yang mengalami masalah pendengaran.
Biasa dapat berapa, Pak?
Kalau kita melihat data yang sementara sekarang ini kan.
Pemerintah mampu kok untuk melakukan itu.
Karena itu akan mengignite response from others.
Sebenarnya ada sekitar 60-an bagan yang ada di Desa Labuan Jambu ini di Teluk Saleh.
Tapi seperti kayak di Maluku pertumbuhan ekonominya 20% kan upahnya bisa naik sampai 7%.
Untuk saya, menikmati setiap teguk di salah satu bangunan tua.
Diperoleh bahwa ada penurunan sebesar 10.000.
Jadi Women in Motorsports IMI itu terbentuknya di 2018 gitu ya.
Hanya memang kita sulit untuk mendata berapa jumlah WNI yang sudah diperbolehkan untuk melaksanakan ekspatriat maksud saya.
Kondisinya sebenarnya kalau kami gitu ya melihatnya sebagai pengguna sudah cukup urgent.
Jadi SMK nya saya udah mulai fokus, dapat beasiswa juga di SMK Bakti.
Dan gue tahu sifat kompetitifnya Jordan.
Yang memberitahukan mereka mengenai hutang mereka yang ditahan.
Itu sudah mengeluarkan panduan ibadah Ramadan.
Lu harus fokus di situ dan pada saat itu tuh.
Kemudian pada saat itu juga Presiden perintahkan untuk memberikan bantuan pangan.
Dalam peninjauan ini, Dirlantas langsung memberi arahan kepada pemohon SIM agar paham aturan berlalu lintas dan memahami setiap fungsi dari bagian kendaraan.
Paling kita arahkan ya dia paling kan.
Berdasarkan survei yang mereka lakukan gitu ya.
Sekarang Taman Mini 70% itu sudah terdiri dari taman, ruang terbuka hijau, dan juga kita menerapkan zona.
Wah, ini kalau kalah apalagi ya.
Sehingga nanti antara selisih inflasi dan pertumbuhan ekonomi masih pas.
Dengan memakai data Greenpeace.
Tapi kalau buat lisensi sampai sekarang sih saya belum punya.
Ada sih ya, pesanku itu sebenarnya simpel ya.
Iya sih, banyak spot foto gitu.
Jadi menurut saya ini sudah diperhitungkan sematang-matangnya oleh Coach Sintayong.
Terus habis itu ada mendoan, tempe, tahu, ya berbagai macam nasi goreng.
Pada parameter kasus terkonfirmasi, suatu daerah dapat menerapkan PPKM level 2.
Jadi setelah itu selama kita lakukan monitoring kita bisa tahu berapa yang kembali.
Dia kayak gini, udah Den, Den, udah.
Jadi kalau salah satu kandidat mencari keuntungan elektoral memakai anggaran negara.
Nah, nanti isiannya itu akan kita
Massa otot di dalam tubuh itu bisa meningkatkan metabolisme.
Puas menikmati pemandangan alam dari atas ketinggian,
Dengan tinggi 6 lantai, Wisma Barbara disebut warga setempat.
Pemilu-pemilu sebelumnya yang kemudian memunculkan asumsi publik kayaknya ini putusan MK akan memenangkan 02.
Ko.
Nah, selanjutnya kami akan tampilkan yaitu.
Norita Wardani, warga Surabaya, pernah melakukan ini.
Karena kan mie kerupuk kuning itu tuh dimakannya tuh keras-keras dan ya harus nggak ada yang gerenjel.
Bisa jelajah Indonesia dari atas ya.
Kelangkaan LPG 3 kilo yang itu disubsidi itu sebenarnya sudah terjadi berulang kali tadi.
Terus karena mereka juga emang suka binatang.
Ya lu tinggal main setiap hari di situ kan berarti.
Jadi pas mau sahur nggak sempet sahur.
Materi di Mahkamah Konstitusi, apakah
Mendapatkan shortlistnya juga.
Walaupun misalnya sudah didaftar bahwa ini dilestarikan atau dilindungi.
Sementara joki adalah pelaku bermotor yang bertugas mengawasi.
Ditawarin 2004, gue bilang kasih gue waktu lah.
Sebanyak 5 orang petugas evakuasi berhasil diturunkan ke lokasi kecelakaan.
Service, but also as the general store, the newsagent, and in some cases providing.
Waktu yang lalu kan ada pertemuan menteri luar negeri. Menlu yang diteriakin. Aha. Menteri luar negeri di Bali ya. Iya.
Karena gue nggak mau banget dibawa ke sirkuit, malu.
Dan sering kali tidak tahu kenapa orang selalu panik kalau ada perubahan nilai tukar yang begitu cepat gitu ya.
For lower income households.
Many Australians are doing it tough.
Dan sekarang saya sudah bersama dengan Lili.
Dia lebih memilih di akselerasi karena lebih awal dia lulus.
Berarti dari sisi latar belakang ekonomi, variabel-variabel pertimbangan-pertimbangan Menteri Keuangan.
Tanpa agunan menjadi senjata ampuh sehingga membuat banyak orang ini tergiur begitu ya.
Ya, seperti biasa kita ngobrol bersama narasumber-narasumber lain di Abbas Talk.
Walaupun tetap harus hasil pertandingan lain.
Kayaknya navigator WRC juga ada yang cewek deh terkenal tuh.
Untuk menentukan pilihan yang terbaik nanti di hari kasih suara 14 Februari ya, Mbak.
Vaksin rabies juga udah itu semua waktu kecil.
Terima kasih untuk waktu berbincangnya pada pagi hari ini, Mbak.
Agak-agak kurus-kurus gitu ya.
Tapi tidak boleh terlalu dekat ataupun memegang.
Udah pokoknya nanti yang juara, nanti pokoknya yang menang terus terusan aja.
Purnawirawan Jenderal TNI maupun.
Dan kami punya data yang kita bisa baca.
Ya, hotel, restoran, ya, perdagangan, sebagian perdagangan, ya, dan juga mungkin sebagian manufaktur, ya, ini tentunya masih akan terpengaruh ya oleh pandemi.
Enak-enak makanannya, senang banget di sini.
Berbeda memang dengan lupis yang hanya beberapa jenis saja.
Supaya sampai kepada masyarakat dengan harga yang baik.
Pimpinan Ombudsman Sumatera Utara dan tim melakukan peninjauan lapangan ke Jalan Persatuan 1 Desa Mulyo.
Kalau ada suami gue ya pasti dia yang nyetir lah gitu.
Hukum-hukum fisika belum sampai gitu ya untuk menjelaskan itu.
Nah, jadi pada saat terjadi lockdown itu ada beberapa mahasiswa mungkin satu dua.
Beberapa malam, 3 malam, 4 malam, tidur hanya 1 jam, 2 jam.
Bagaimana kemudian Mas Gibran meyakinkan ataupun menjamin pemilih?
Proses memberi makan di pagi hari juga menjadi ajang memantau kondisi kesehatan tikus.
Iya Mbak, jadi sejak tahun 2008 ya, itu BMKG itu sudah mengoperasikan Indonesia Tsunami Early Warning System ya, atau INATIWS ya, INATIUS itu.
Kota yang sudah mulai instagramable ya.
Tujuannya agar mampu membuat karya berkualitas yang juga dapat layak bersaing di kancah internasional.
Atau telepon ke WhatsApp di +1 224 222 07.
untuk masyarakat umum di 18 titik di Indonesia.
Terkait dengan ketika mereka nanti mencari pekerjaan.
Muhammad Sejahtera, si peraih dua emas dua perunggu di Asian Games.
Walaupun nggak performance timnya, the whole teamnya nggak bagus.
Yang berbasis karakter untuk bisa terus masuk ke koneksi-koneksi.
Termasuk sebuah teleskop di Antartika.
Cuma aku bisa tanyakan.
Kemudian juga dibantu oleh Boeing sebagai pabrikan pesawat.
My difficulty was then that I wanted to live a sort of clear quality.
Lalu kita coba babatnya, ini konon yang terkenal empuk.
Mereka berpindah ke Ukraina.
Baru bener-bener ya gue udah basket semua gitu.
Takut, mungkin takut dimarahin, nggak bisa ngambil bolanya.
Untuk mencoba rasanya. Sepertinya sangat nikmat makan bubur kacang hijau yang baru matang dan masih.
Bahwa yang dipentingkan adalah bagaimana visi misi seorang calon presiden tersebut disampaikan kepada masyarakat.
Hitungannya freelancer, mana punya media gitu kan.
Ya, ini kali ini kita apa ya, sebenarnya kalau dibilang wonderkid udah nggak wonderkid, soalnya udah dapet most improved player.
Gangguan pembuluh darah, gagal ginjal, hingga serangan jantung.
Untuk perjalanan dalam kota, kita juga dapat menempuh dengan taksi atau ojek online.
Sih katanya. Makanya lu sempet nanya ke Coach Ahang juga kan. Iya.
Jadi ternyata terlilit platform sampai lebih dari 5.
Di antaranya adalah perabotan rumah tangga dan juga bantuan bangunan untuk relokasi dan juga pembangunan kembali rumah warga yang terdampak.
Kondisi ketimpangan digital ini sangat tinggi di tempat kita.
Dikembalikan kepada korban dan dibagikan.
Untuk bahan bakar, biasanya para produsen kerupuk di Kampung Kaum Pandak menggunakan kayu bakar.
Gitu. Sebenarnya tidak terlalu sulit ya ini caranya.
Menurut gue tuh satu hal yang menantang dan perlu gue taklukkan.
Bebek yang dimasak dengan cara diasap juga banyak peminatnya.
Yeah, the reason I want to move to Canada.
Untuk membatasi iklan junk food yang ditargetkan kepada anak-anak.
Saya tidak pernah komunikasi dengan MUI.
agar mereka dapat berpegang pada hidup kekal.
Kembali ke rencanamu yang semula.
Memastikan barang dan kendaraan milik pelanggan tiba tepat waktu.
Saya nggak salahin mereka juga, karena mereka belum mempunyai cara pemikiran entrepreneur.
Demikian tanggapan penuntut umum atas eksepsi atau nota keberatan penasihat hukum terdakwa kami bacakan dan diserahkan dalam sidang hari ini.
Uni Soviet, semua agama itu dicabut. Jadi orang-orang di Kazakhstan ini mulai belajar lagi, belajar agama, dan sekarang udah mulai membaik.
Network yang emang kita bisa bangun di pasar lokal maupun di pasar internasional.
Sangat kental dengan nilai sejarah kemerdekaan Republik Indonesia.
Bagaimana setiap hasil, setiap kilogram yang dihasilkan petani.
Nah itu gue nggak mau terjadi di jalan raya gue kayak gitu.
Itu yang sejak kemarin menjadi catatan saya dan saya beruntung berkesempatan berkomunikasi dengan pihak Denpom.
Di belakang Kaesang ada presiden nih.
Supaya Anda bisa mendapatkan opsi bila mana terkena satu penyakit kritis.
Bedah buku, terus topik-topik yang lagi rame.
Jadi kalau katarak itu adalah kekeruhan di suatu lensa mata. Ya, di sana.
Yang pertama ini kasus internal.
Warna hitam sendiri didapatkan dari rempah keluak.
Tentunya ya kurang lebih di akhir April ini bakal diumumin.
Begini, beragama itu individu. Syekh melihatnya seperti apa?
Memiliki rumah dengan tampilan indah adalah impian semua penghuni.
Dan dari saya ngobrol sama beberapa pengunjung.
Sebetulnya kalau menurut survei yang muncul adalah Prabowo itu diasosiasikan dengan kakek-kakek gemes.
Go kart yang 60 cc itu masih ada. Masih bisa kalau mau.
Semula syarat untuk mendapatkan tantim adalah jika perusahaan mendapat opini dari auditor wajar.
Kan dia balik sini untuk kejurnas kan.
Pas kuliah dapet ada matkul fotografi.
Sehingga kalau menurut saya sih memang ini deklarasi ya, ya udahlah udah dijadwalin ya udah datang aja gitu.
Dengan mana yang merupakan keinginan. Sebagai contoh, kalau kita berbicara tentang hidangan Lebaran, itu.
Dan tanpa ada upaya yang keras bagaimana menyelamatkan harga gabah kering panen di tingkat usaha tani.
Secara apa namanya jumlahnya gitu ya.
Pengennya ya kalau misalnya gue tukar sama pemain lu ya gue juga pengennya yang lebih dari satu orang gitu.
Saya yakin juga dalam nggak berapa lama lagi akan islah kok.
Yang mungkin sebagian orang sudah tak asing lagi.
Berarti Mas Tera ngerasa perhatian pemerintah udah cukup nih.
Ada pihak yang melakukan obstruction of justice.
Persian Kebab yang buka sejak 2015 di Bintaro ini berfokus pada kudapan kebab.
Saya lihat mungkin sekitar empat jenis.
Dan juga penarinya mereka.
Saya mau ke pejalan kaki dulu nih, yang emang kebutuhannya mereka.
Tetapi mau benar-benar berproses pada kekurangan masing-masing.
Kita tidak berupaya mengambil langkah untuk melakukan penelitian.
Rebusan beras yang sudah dibersihkan dan mendidih.
Menjadi pedagang sate keliling tidaklah mudah.
Bahwa Anda sekeluarga akan melaksanakan mudik agar mereka dapat.
Mulai dari melon, apel, pir, anggur, jambu merah, nangka hingga mangga.
Kekeluargaan dan tetap mengedepankan hak-hak dan kepentingan masyarakat di sekitar di mana lokasi itu diadakan.
Tempat ini berdiri sejak 1990 di Roxy.
Ya tapi kan memang itu permintaan dari.
Ia pun mengajak masyarakat sekitar untuk ikut andil dalam pengolahan limbah daun nanas ini.
Semua juga toh akhirnya menyampaikan juga perubahan.
Penting bagi pedagang-pedagang hasil laut tambak, khususnya Muara Gembong.
Dan hampir setengahnya berada di wilayah regional Victoria.
The reason why I started waking up early and practicing.
Terkait data pertahanan yang sempat menjadi bahan debat presiden ketiga.
Tapi kita punya informasi yang bisa kita lihat dan kita sama-sama pelajari untuk sebenarnya bukan hanya Indonesia aja, tapi buat di dunia juga.
Dan ini kita lihat di pusat perbelanjaan.
Pabrik itu udah jadi 2020 gitu.
Bagaimana sebetulnya dinamikanya yang terjadi di KPK saat ini?
Nah, akhirnya terjadi perdebatan di situ.
Karena ini kan bukan destinasi wisata yang biasa biasa saja.
Yang baru di mana pencapaian-pencapaian turnamen kemarin seperti Piala Asia itu.
Apakah secara angka dan juga data jauh lebih baik?
Semoga pemerintah memberikan gaji yang layak untuk kita semua.
Lalu sama seperti yang memiliki set top box atau menggunakan set top box, Anda harus memilih opsi simpan.
Dan diserahkan ke laboratorium.
Mereka yang mengalami kondisi ini biasanya dapat merasakan keluhan sakit kepala,
Karena otomatis kalau gereja mereka itu tentunya sudah mulai langkah awal yang baik.
Jadi kayak mau jadi kayak bunda, ah, mau jadi shooter kayak ayah.
Untuk mengambil subtema pertanyaan yang ada di dalam wadah.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Dan lain sebagainya, karena memang di dalam regulasi.
Atau misalnya nantinya ada biaya pemakaman dan lain-lain.
Selain membuat anaknya semakin aktif, hal ini juga dapat mengurangi pemakaian gadget sang buah hati yang dapat menjurus pada kebiasaan negatif.
Itu kalau mau foto dari bawah gitu, bisa nggak sih?
Merangsang pembentukan antibodi yang cukup tinggi.
Warung selalu ramai tiada henti.
Yang jelas secara ekonomi kurang menguntungkan.
Jadi kalau pertemuan keluarga itu bicaranya udah.
Semua tuh kayak pemain-pemain streetball yang lama memang mereka
Ini akan blunder buat polisi karena tugas polisi adalah menerima seluruh pengaduan.
Batu yang terkikis secara alami berbentuk candi-candi.
Pak Daryono, kalau tadi Bapak menyebutkan ada banyak sekali daerah dengan titik rawan gempa, khusus di Jawa Barat.
Gitu. Membanggakan apa daerah kita gitu. Almarhum Mbah Dalem Arif Muhammad ya sebagai.
Nah, 1 per 100 ribu.
Komplikasi penyakit diabetes adalah gangguan mata, kerusakan syaraf,
Itu benar-benar kita harus tahu, harus mau.
Adapun buah dan sayuran seperti kentang, ubi jalar, sayuran berdaun hijau.
Dan kota itu sendiri dari emas tulen bagaikan kaca murni.
Karena penegakan hukum itu adalah upaya paksa.
Mereka seolah olah sebagai partai oposisi nih.
Oleh karena itu, melihat gelagat ini,
Maka rahim akan berkontraksi secara terus-menerus, secara sangat berlebihan.
Juga untuk memperlancar aliran darah di akar rambut agar rambut senantiasa beregenerasi.
Berprofesi sebagai pencari ikan dengan menggunakan alat tangkap jala.
Ini, Prof? Iya, sebenarnya untuk saat ini.
Ada Instagram, Twitter, TikTok, Facebook, sama YouTube. TikTok.
Ya aku milih ya main SEA Games atau Asian Games.
Nah, pada posisi ini sebenarnya kami mendorong agar pemerintah.
Kita ke Senayan sekarang.
Pengembangan budaya toleransi dan perdamaian.
Kalau misalnya terjadi kenaikan harga US dollar gitu ya, apa yang harus kita lakukan?
Hanya memang dengan pemberlakuan yang.
Supporternya sendiri karena dalam.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan kita akan lanjutkan membaca Keluaran 20 ayat 12.
Sempat mengenyam pendidikan di pesantren Muhammadiyah Darul Arkom.
Ternyata meskipun gerakannya cukup terlihat simpel, tapi cukup membuat kita berkeringat.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Allah,
Itu tentu bisa mempengaruhi ya.
Kenaikannya dua kali lipat,
Kayak Kayak program orientasi gitu.
Di ujung dunia kalau Vildan itu rumahnya.
Lalu sebenarnya target pemerintah apakah bisa tercapai dengan merger ini, Pak?
Atau baru saja berkumur dengan zat-zat lain.
Lalu, apa yang harus dilakukan ketika berkendara melewati perlintasan rel kereta api?
Dan pinjol ternyata menjadi problem.
Terimalah sebuah lagu dari Radio Advent Suara Pengharapan.
Tradisi menyambut Lebaran ketupat dengan menerbangkan balon udara tanpa awak sudah berlangsung lama dilakukan warga Jombang, Jawa Timur.
Bapak Ganjar Pranowo untuk menanggapi. Inilah hebatnya.
Kemudian cockpit voice recorder ini merekam 4 kanal selama 2 jam.
Ko Jojo awal mulai main basket tuh pas SMA kah atau SMP sih sebenarnya?
Mungkin untuk ke apa satgas dari ESDM atau gimana yang sudah membentuk gitu kan.
Tapi sebenarnya kalau enak tuh mainnya sama Jalu.
Atau gaya dari aileron ini kurang.
Tapi apa yang terjadi tahun 2020 dan tahun 2021 ketika kita mengalami peristiwa La Nina?
Ngelihat potensi gift-nya Ben Simmons gitu.
Tidak hanya pilpres saja. Porsinya mana yang lebih banyak kecurangan pemilunya?
Sorts of little community.
Terus aku mulai posting di WA atau Instagram gitu, langsung alhamdulillah reviewnya bagus.
Desa Berkembang dari Kementerian Desa PDTT tahun 2000.
Misalnya gini, suami istri mau pergi sama anak-anaknya, yang nyetir siapa?
Ya. Tadi kan udah ditanya juga sama Isan ya. Iya, makanya masih
Kita punya 10 catastrophic disease yang ada di Indonesia sebagai penyebab kematian paling tinggi.
Namun tidak ingin merasa sakit gitu ya untuk dilakukan PCR swab.
Sosialisasi mengenai tidak diperbolehkannya penggunaan sepeda listrik di jalan raya.
Ya Carlos Sainz ya. Bapaknya kan dia masih balap Rally Dakar tuh, dia kan udah tua dan masih bisa aja, masih bisa jago gitu.
Dengan saya Pendeta Muda Robert Gultom.
Tarian pedang asal Arab Saudi ini dipersembahkan pada momen tertentu.
Reza memilih mengkonsumsi salad sayur dan buah.
Tetap ini mintanya petunjuk tetap kepada Allah Subhanahu wa taala.
Sesuai dengan fungsi utama tutup pentil ban.
Dan mempertimbangkan kembali diberlakukannya penggunaan masker di tempat-tempat umum.
Dan sebenarnya ini juga pas banget abis Bali United juga kan abis launching ya Chen ya.
Bisa dijadikan dispenser. Harganya itu relatif juga, mulai dari 125 sampai 2,5 juta.
Bagaimana pendapat warga dan juga masyarakat yang tinggal di sana, Riana?
Di Indonesia, rumput Fatimah juga dijual di toko dan secara online.
Iya, jadi nggak perlu latihan bareng yang setiap hari harus.
Jadi ada misalnya ada medical gitu.
Karena mereka adalah pemain-pemain kunci.
Dan gue defense juga harus bisa jaga pemain yang.
Jadi tanggal 6 Mei ini buka untuk kumpul-kumpul di luar sebanyak 50 orang.
Dan itulah program yang cukup bisa komprehensif menyelesaikan bagaimana harapan hidup bisa jauh lebih panjang.
Soalnya kita off day pun kalau kita tidur malam, keluar-keluar atau nggak jaga kondisi, itu juga mempengaruhi ke besoknya kita mau latihan.
Terus akhirnya cari-cari-cari.
Dan keesokan harinya tanggal 27 November.
Katanya satu komplek sama lu nih kalau dengar-dengar.
Jadi jangan dikonsumsi berlebihan ya.
Tercatat 3 kali Laksamana Cheng Ho mampir ke Palembang, dan tak hanya untuk berniaga, namun juga menyebarkan ajaran Islam.
Unit perlindungan perempuan dan anak yang sudah dibentuk itu harus benar-benar diberdayakan.
Karena itu DPR memberikan catatan yang sangat penting.
Saat ini Brodin kewalahan mengerjakan banyaknya pesanan.
Narkotika juga sebenarnya bisa juga dilakukan untuk kepentingan medis. Yang
Udah kenyang makan, saya mau ngebir ah.
Udah gue beli lensa fix, kebetulan kan pas itu nggak lama di Kokas ada 3x3 Gojek kan.
Setidaknya dalam 17 tahun yang terburuk sejak PropTrack mulai mencatat data.
Ketika ia menjual hak kesulungannya.
Jadi kalau ada hoax, kalau ada apa, nggak mudah percaya.
Jadi mereka kedua kereta api itu bertabrakan di lintas atau di jalur.
Maizena fungsinya sih hanya untuk benar-benar merekatkan semuanya, meskipun memang si
Pada thrust lever sebelah kanan.
Dan gue udah dikenalkan sama tim, anggota tim.
Popular. Some people will say it's too high. Some
Ikannya semakin naik harga itu karena itu.
Nah, ini kan makanya jadi penting nih perbedaan antara need, want, desire.
Bisa kami sampaikan bahwa logistik bagi para pengungsi hingga saat ini masih mencukupi hingga satu bulan lebih ke depan.
Cara kerja alat ini seperti vakum cleaner atau penyedot debu pada umumnya.
Atau tools lainnya yang harus Anda siapkan jika Anda ingin memelihara sebuah atau seekor ya satwa liar.
Ada makna filosofis lain yang terkandung di sini.
Ketika Anda memasuki ruang kelas, Anda akan disuguhkan pemandangan berbeda.
Tapi itu terbawa terus sampai remaja gitu.
Sertifikasi tanah biasa itu ya nggak menyasar wilayah konflik kayak Rempang.
Wah, kita selalu ngerasa kita lagi dipuji-puji.
Setelah makan makanan manis biasanya nambah mood sih, jadi lebih happy gitu.
Rasa-rasa terharu, bangga, dan segala macam pasti ada dong.
Dari kacamata Mbak Anggiastri sendiri,
Dan sampai jumpa di lain kesempatan, Bapak.
Yes, karena ini salah satu yang kita lakukan pagi ini.
Dan saya juga perlu sampaikan ini upah minimum ini kan upah serendah-rendahnya gitu.
Kemudian selepet sarung dan juga Hunger Games ini.
Padahal untuk membangun pabrik ponsel.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Karena pertama tadi sudah dikatakan kan.
Ini yang menjadi pertanyaan saya kepada Pak Anies adalah,
Tadi Bapak sampaikan udah bagus Pak tadi pertama Pak.
Yang sekarang berkecimpung di Jakarta.
Yang ingin membeli reptil tetapi bingung akan tempat penitipannya jika bepergian.
Tidak boleh bagian rongganya itu di bawah, jadi bagian lancipnya di bawah. Tuh.
Netizen umumnya menyukai konten-konten.
Nah, ini penting tugas kami di asosiasi tentu mensosialisasikan dengan support dari media.
Artinya terputus itu dalam gini, kondisi trotoarnya sangat tidak nyaman, tidak aman, sehingga membahayakan pejalan kaki.
Special with the mozzarella keju and pistachio kacang.
Nah, kita tahu juga nih masalah tambang ilegal. Ini kan sebenarnya juga menjadi masalah besar ya.
Nyoba nyari pemain dari luar negeri.
Dan kita ada di jalan terang dari sebuah lorong yang gelap.
Jamur shiitake dan juga protein kedelai.
Anda bisa tambahkan macam macam pilihan topping yang harganya murah meriah.
Ghea Klarissa, Agaripa, Surabaya, Jawa Timur.
Pasalnya untuk perhitungan harga totalannya.
Ada program upsus kedelai, jagung, padi dan sebagainya kan, program upsus.
Karena hal ini dapat menyebabkan narkolepsi atau kantuk berlebihan.
Tapi juga nggak boleh terlalu basah yang benar-benar masuk ke air.
Dan juga kita mencari sponsor-sponsor yang bisa membantu.
Bapak, waktunya 1 menit dimulai dari Anda berbicara.
Dari lebarnya, keteduhannya, fasilitas untuk teman-teman disabilitas, bahkan sedia kursi juga ya.
Kalau setelah terjadi kelangkaan dan rakyat antri berjam-jam.
Karena terlapor ini tidak menutup kemungkinan.
Pasang badan di mana Cak Imin kita dukung.
Nggak pernah terkalahkan, iya. Tapi aku latihan pun nggak pernah terkalahkan. Mau 3-2, 4-2, apalagi 2-2, nggak.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Mie Bangladesh atau ramen kaki Jepang?
Sekarang waktunya kita mengembangbiakan tikus putih dan mencit.
Kemudian ada seserahan dalam bentuk perhiasan, buah, kue tradisional, hingga peralatan kecantikan.
Tapi kalau untuk olahraga tanpa alas kaki.
Agar tidak terlalu membebani APBN, Tauhid Ahmad mengusulkan program makan siang gratis dilakukan secara bertahap.
Itu khususnya dengan pemerintah, ini apa yang selama ini cukup menantang gitu?
Karena mereka melihat bahwa wah ini kita ekonomi kita lagi harus hati-hati nih segala macam.
MUI juga mengatakan akan mengeluarkan fatwa terkait dengan aktivitas yang ada di Ponpes Al Zaytun.
Betul Pak Dirut ya? 1,6 juta ton.
Ia menjadi korban seorang pemuda tampan yang ia kenal di medsos.
Biar cepet apa kuat ya kalau nanti di sana. Ya.
Ya, nanti pada saat pewarnaan itu.
Mendengarkan masukan dari berbagai pihak, termasuk dari Pak Luhut, dari teman-teman apa namanya.
Bagian plat besi biasanya dilas saja.
Yang memberikan efek terbesar buat basket Indonesia sendiri.
Karena dengan begitu proses belajar itu akan terjadi.
Kita kan awalnya expect yang nonton kita kalau bisa apalagi klub gitu kan.
Anda yang datang ke tempat ini untuk wisata, piknik bersama keluarga, makan-makan, minum misalnya.
Direktur Urusan Agama Islam dan Pembinaan Syariah.
Yang menjadi daya tariknya.
Jadi sebenarnya problemnya ini kan.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Beda tuh kan. Gimana lu?
Kayak orang kan mikir lo berarti ngurusin pembalap-pembalap cewek dong gitu.
Baru kepikiran pas lagi kepilih divisi ya kali ya?
Nanti dijadwalkan kembali di minggu selanjutnya setelah.
Dan kami komunikasi juga intensif dengan Kementerian Haji.
Skuter ini seharga 40.000 untuk 30 menit. Siap untuk menjelajah Indonesia? Let's go! Masuk ke
Jadi orang Bali sekarang sadar, ternyata mereka sadar ternyata pertanianlah wit kita, asal kita.
Karena orang di sini friendly sekali.
Jadi 2019 udah ada nih.
Selamat siang Mbak Moira dan selamat siang Mas Daryl.
Jadi saya rasa karena kita sudah berbuat, dan di sini saya lihat salah satu poin penting saya adalah perempuan.
Soalnya apa ya, ngerasa kan awal pertama, oh dulu waktu pertama masuk
Padahal harusnya kalau kita nge-push ya kita tetap dapat medali.
Puskeswan Ragunan ini sudah beroperasi sejak 2019 lalu.
Kalau tadi dalam pembukaan saya sampaikan mesti preventif dan promotif.
Berdasarkan laporan periodik pos pengamatan, Gunung Semeru mengalami 24 kali letusan.
Selain hiu paus, cetacean, hewan-hewan lain ini rata-rata fokus ke yang lautan dulu atau?
Atau kejadian ikutan pasca imunisasi, kita tahu bahwa kita sudah punya mekanismenya.
Mas Farouk, terima kasih banyak sudah berbincang dengan kami CNN Indonesian Newsroom. Salam sehat.
Tapi sekarang karena sudah kita Perancis sudah masuk ke dalam masa endemi.
Tapi pengalaman itu dan kalau bisa pengalamannya unik.
Dan ini kita sedang upayakan untuk membangun sistem transformasi layanan primer.
Seperti BPBD Surabaya yang terus berkoordinasi.
Itu sebetulnya yang lebih penting adalah untuk masuk di sana ya, Pendeta.
Kami jaminlah, Pak Arief, saya menjamin bahwa produksi pertanian kita akan meningkat.
Dan demikian podcast Si Paling Sport kali ini.
Dan kemudian konsumsi barang impor kita kencang, kita tidak terlalu khawatir.
Menjadi korban tindak pidana perdagangan orang dengan modus program magang Ferienjob di Jerman.
Di playoff dari atas tuh.
At least lawannya cewek-cewek semua fair kan, nah gitu.
Karenanya dia diberikan sesuai dengan kebutuhan si penerima.
Lowongan kerja untuk masyarakat lokal.
Memastikan bahwa yang bersangkutan pertama berhak membeli 3 kilo dengan harga subsidi.
Sudah kali keberapa Mas Farouk melaksanakan puasa?
Masih kurang banyak, ada tutup, ada apa.
Silakan menulis email ke bible@awr.org.
Kok maksudnya kalau gua nih dipercaya pasangan Cibutet nih.
Mulai seriusnya pas dipilihnya itu, Om.
Saleh di Sumbawa ini sama di Papua Barat, mereka itu bergeraknya agak beda.
Disebutnya Kawhi Leonard gitu kan jadi.
Bahwa kita melihat ada realita, ada sebuah kebutuhan.
Boleh ditambahkan sedikit air jika dirasa perlu.
Kepadatan kendaraan yang terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek.
Desain kemegahan yang unik menjadi perjalanan spiritual yang menenangkan.
Solusi jangka pendek setelah terpaksa beberapa kali keluar dari tempat persewaannya dan sulit mendapatkan tempat tinggal yang baru.
Bukan untuk menjadi atlet profesional.
Dengan budaya Indonesia, khususnya Jawa. Setelah Imlek hari ke-15 kan ada momen Cap Go Meh itu.
Dan ribuan masalah itu mengkonfirmasi prinsip-prinsip dan azas-azas pemilu tidak sungguh-sungguh terjadi dengan sangat optimal.
Daripada biaya kontraknya, Mas Yuda.
Di zaman serba digital dan serba sibuk seperti sekarang,
Sistem satu arah dan kontraflow pada arus balik mulai kilometer 72.
Iya, 45 menit lah kalau naik mobil bisa sejam lebih.
Baik itu di Jawa, di Sumatera, di Maluku, dan juga di Jayapura.
Persawahan dan sebagainya kan, tempat orang.
Memang karena di waktu yang bersamaan kita juga ada konser yang dibatalkan hari ketiganya.
Nah ya itu lagi kan kita kan memang harus waspada ya.
Padahal uang yang susah payah dikumpulkan oleh Abah.
Sehingga itu yang kita warning kepada masyarakat daerah pantai.
mata berat, respon tubuh atau refleks yang lambat.
Salah satunya Pak Jokowi kemarin menandatangani kerjasama untuk pengadaan baterai.
Memang TikTok ini dengan keunikan algoritmanya, apakah kemudian ini yang menarik para calon menilai bisa dapat banyak exposure?
Semua menu makanannya tahan satu hari pada suhu ruang.
Narasumber sudah menyampaikan paparannya. Sekarang saat
Selama ini, kebanyakan penonton animasi dalam negeri mengonsumsi animasi luar negeri ketimbang dalam negeri.
Waktunya 2 menit dimulai dari
Syukur bagi masyarakat di sini dan masjid ini paling tidak memudahkan kita untuk ibadah.
Jadi maksudnya Bapak mengkoreksi pertanyaan Bapak ke saya ya tadi ya?
Banyak sekali sejak saya ingat Yasser Arafat.
Nah, itu yang harus diperhitungkan juga dalam proses berikutnya.
Tanaman sehat ya kalau karena kita tidak memakai media, tidak.
Lalu dia nanti kita omong berdua, enggak boleh dong.
Kan pertanyaannya dari investor luar kan banyakkan faktor ESG.
Mainnya kan cuma hanya sesaat-sesaat saja.
Kita berikan anggaran dan gaji kepada dokter yang mau bekerja di daerah sangat terpencil lebih tinggi dibandingkan sebelumnya.
Nah terus sekarang inilah kita ngomongin yang inilah ya Chen ya, yang Bali-Bali ya Chen.
Salah satunya adalah Yudi, seorang karyawan swasta yang tinggal bersama keluarganya di daerah Tangerang Selatan.
Tapi kalau misalnya lagi fight gitu kan.
Untuk menghadiri pertemuan itu. We can't keep using fossil.
Jadi banyak selama 2 tahun saya di sana itu dia banyak ngajarin saya tentang.
Sekarang kan mempertahankan kan lebih susah daripada merebut.
Jadi itulah sebabnya mengapa disarankan jangan sambil diisi.
Mas Tony sebagai pedagang bubur ini.
Nah, putusan di pengadilan Mahkamah Agung.
Juta sertifikasi halal.
Dia memerlukan bantuan-bantuan agar perayaannya itu, pestanya itu berlangsung dengan baik, terutama jangan hujan.
Karena semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah.
Makanya ya nganggapnya ke situ ya udahlah.
Dengan memperhatikan asupan gizi saat sahur dan berbuka.
Jadi cukup sulit, nanti saya juga mau mencari pejalan kaki untuk nanya pengalamannya gimana kalau berjalan di trotoar yang belum direvitalisasi.
Paling istilahnya kalau itu dukanya.
Apa-apa kan cepat itu sebenarnya bisa saja.
Gini. Ini juga tidak boleh.
Saya bisa dengarkan suara musik yang ada.
Saya sapa langsung Pak Burhanuddin, selamat petang.
Sampai selesai masa jabatannya Oktober 2000.
Berbekal ilmu yang ia dapat melalui YouTube, Gentur Ramadhani kini sukses beternak kelinci.
Kemudian mungkin lusa juga ada daerah di Kerawang.
Dari luar wahana saja, suasana menyeramkan sudah terasa.
Bung Hendra sendiri kalau misalnya di Indonesia bagaimana tuh?
Sedangkan hewan piaraan ini biasanya harus butuh perhatian khusus.
Jadi di internal kampus lah.
Baik, saya nanti akan tanya lebih dalam kepada tiga tim sesnya ya.
Lingkungan lingkungan informal ya di perkampungan itu memang agak sulit.
Serangan tersebut disambut dengan kemarahan global di mana Presiden Amerika Serikat Joe Biden memperingatkan Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu bahwa kebijakannya di Gaza dapat berubah jika Israel tidak mengubah haluan.
Secara garis besar, secara umum.
Kita kasih tiga statement.
Itu pun tadi Prof. Andreas sampaikan hanya 1 juta. Ya,
Kalau untuk perempuan ya 155 sampai 160.
Lalu jawab Yesus kepada mereka.
Kalau diperbanyak lagi ya naik taksi.
Kalau misalnya lu menjadi manusia yang baik.
Jadi mereka menunggu sih, menunggu kenapa tempat saya belum.
Tapi tidak dalam konteks untuk ambil untung.
Karena ini kan kombinasi pemain senior dan juga beberapa pemain yang kemarin ada di Piala Asia.
Dan Chen, ini sempet menarik juga.
Kemudian PSIS dengan skor 88.news.
Pasar Pabean bisa dikatakan memiliki lokasi yang strategis karena berada di antara Sungai Kalimas dan Sungai Pegirian.
Bagi juru kunci makam Ki Gede Sala, Pak Adi,
Yang jadi posisi satu dua di draft.
Tuangkan gula merah cair, gula pasir putih, dan es batu, lalu masukkan satu persatu potongan buah dan campuran lain ke dalam mangkuk melon.
Jadi ini semakin menjadi lebih complicated untuk Waskita Karya, bagaimana kemudian mereka bisa mengelola sisi keuangannya dengan lebih baik.
Karena mengingat sungai-sungai yang ada di Semarang ini merupakan kewenangan dari Kementerian PUPR.
Sepertinya bergeming ya Pak, tidak berkurang.
Dan menyebar ke Asia Tenggara.
Merupakan tindakan melawan hukum yang bisa dikenai hukuman pidana meski kontennya sudah dihapus.
Jadwal ke daerah setempat, kira-kira gitu.
Maupun di tempat-tempat yang menjadi titik pusat pelaksanaan ibadah haji.
Jadi itu pakaian adat Indonesia yang akan dipamerkan bersama ada tokoh film atau artis ternama yang ada di Indonesia.
Kita berhenti di situ dulu bahwa sistem proporsional terbuka.
Nah, ini dia nih Mbak, data.
Bagi mereka yang terkena dampak gempa besar di Jepang.
Ini kita akan diving di Telaga Biru Samares.
Orang kemarin yang dakwaan bapaknya aja kan dia juga terlibat.
Saya mulai 2010 startnya. Iya.
Tentang Ben Simmons dari gift fisiknya itu mungkin ya.
Karena memang terkait rilis tiket ini menjadi catatan penting buat kita juga.
Jujur ini pertama kali saya makan urat sapi, ternyata enak.
Dan beberapa kementerian teknis lain untuk kita lakukan di sana.
Banyak petani kita langsung meletakkan bahan organik di kebunnya, dan itu nggak bagus.
Sesungguhnya Kementerian Sosial atau di kantor Wapres itu ya, itu ada data yang valid.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin berharap dengan disahkannya RUU Kesehatan ini menjadi awal.
Pokoknya kalau Bela Jatim pasti ada Felix, ada Widhi itu.
Pada percobaan pertama, saya masih cukup kaku sehingga saya gagal berdiri di atas papan selancar.
Karena kan sunblock itu kita lebih ke water resistant gitu.
Harga WIF ini juga sudah turun sekitar 25% dalam tempo hanya 3 bulan terakhir ini.
Transformasi di bidang teknologi itu nanti akan membuat misalnya.
Satu-satunya perintah di mana Tuhan katakan untuk diingat.
Buatan sendiri, yakni yogurt manis, tawar, dan pedas.
Baik, baik. Kami alhamdulillah sehat di sini. Alhamdulillah.
Nyesel ya gitu. Cuman kalau dipikir-pikir ya, emang mungkin udah jalannya, nggak boleh ada yang diseselin lah.
Pertama, panaskan air dalam api kecil, tambahkan margarin dan campurkan dengan tepung terigu lalu aduk hingga rata dan kalis.
Waktu aku pindah ke
Tetapi juga menyegarkan secara fisik dan mental.
Dari tekstur baksonya cukup kenyal, terasa juga.
hal lain yang bagus tentang pelajaran adalah anda dapat bermain dengan orang lain
Per satu ton mereka mendapat upah Rp60.000 atau Rp60 per kilogramnya.
Betul. Ya, so far lancar, nggak ada kesulitan apa pun, nggak ada hambatan apa pun.
Dan juga rekan-rekan narasumber dan juga para hadirin semuanya.
Untuk apa mengobati sedikit rasa kangen dengan makanan-makanan khas di bulan Ramadan.
Serta kesesuaian dengan kegiatan yang dilakukan.
Terima kasih banyak untuk yang sudah menyampaikan dan masih terbuka bagi Anda semua.
Kalau tanding ya, kayak kemarin di Cina, saya orang pertama yang di lapangan.
Nah, saya menghimbau ya, setiap stakeholders di bidang pangan tentunya hari ini kita harus tingkatkan produksi.
Terkait dengan soal utang piutang dengan para kreditur lewat jalur ini ya.
Terus ada juga ikan bakar Makassar.
Kiranya apa yang telah kami diskusikan itu boleh mendapatkan tempat di hati sanubari pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Yoi. Sikat dong, sikat dong.
Mumpung kalian masih bergantung.
Misalnya ada desak Anies misalnya.
Walau harus repot masak sendiri, para pelanggan mengaku senang dapat.
Ya ini lu nomor 4 dan 5 lo di kejuaraan dunia. Di dunia.
Kemanusiaan yang adil dan beradab.
Untuk Bapak Haryo Satmiko, Wakil Ketua KNKT yang meninggal dunia pada 18 Oktober 2022.
Jadi saya tuh running target 10 meter running target standar.
Ada produk fashion, produk kosmetik, produk-produk elektronik yang sebetulnya sederhana.
Memang kalau misal secara logik besar kemungkinan yang disampaikan oleh Pak Luhut ini adalah sebuah political warning.
Hah, gimana? Kecium nggak aromanya yang pasti?
Ini adalah pengalaman kasih tertinggi di bumi.
Dalam investigasi ini KNKT juga dibantu oleh Transport Safety Investigation Bureau.
Anda dapat pulang ke kampung halaman dengan aman dan nyaman.
Mulai dari lingkaran hitam di sekitar mata atau mata panda, kantung mata cekung, kantung mata sembab, hingga kerutan halus yang kerap mengganggu penampilan.
Apakah ada kesalahan kebijakan dalam distribusi yang menyebabkan kelangkaan terjadi di mana-mana?
Sekretaris Perusahaan Pertamina Patra Niaga Irto Ginting mengatakan besaran harga BBM tak hanya mempertimbangkan fluktuasi harga minyak mentah dunia.
Nah, kita haluskan dulu ya pemirsa ya.
Diet tanpa nasi menjadi salah satu
Konflik agraria ini terus-menerus meletus.
Yang dilaksanakan oleh psikolog dari Bak Psikologi Polda Sulawesi Selatan.
Artinya kan sebelah ini udah mulai merayu ya.
Karena bagaimanapun Prof Mahfud adalah Menko Polhukam yang berkaitan dengan masalah penegakan hukum.
Tertuang dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 93 Tahun 2021.
Namun tawaran kerja sama Jepang ini ditolak Indonesia.
Dijual seharga Rp22.000.
Tetapi juga seluruh masyarakat, seluruh elemen masyarakat ikut berperan serta untuk mewujudkan Indonesia lebih sehat.
Hingga menuju perbatasan Provinsi Lampung.
Sehingga digunakan di mana lagi itu?
Dia juga akan berkaitan juga dengan masalah kepercayaan diri gitu kan.
Ada yang kita APD aja nggak bisa bikin, masker aja sulit, handscoon saja sulit.
Dengan adanya rest area fungsional ini diharapkan arus lalu lintas di ruas
Luar biasa dan memang tadi hasilnya keren.
Kan kuliahnya masuk Perbanas abis itu ya?
Prastawa pernah menjuarai Liga Popmi Basketball Antar SMA tahun 2008.
Ya cowok tuh mana mau sih dikalahin sama cewek, pertanyaan gue.
Kalau ini saya tadi minum jamu galian putri karena di dalamnya juga ada mengandung kunyit.
Aja makan jadinya suka lupa gitu. Kadang kadang nanti udah malam baru makan sekalian siangnya.
Udah bintang lah ya sebenarnya ya.
Tan, tapi lu kemarin pas lagi dipanggil timnas elit itu posisi lagi ngapain tuh?
Dan akan diberlakukan hingga tingkat RT.
With Gaza. Their problem is with every Palestinian.
Yang berkolaborasi dengan Kartika Pratiwi.
Kalian bikin podcast gini karena kalian berdua gila basket kan?
Ya kalian mau dikritik anu silahkan aja.
Bahwa kita akan terus defend justice and humanity dalam politik luar negeri kita.
Nah, ini dengan adanya pengalaman kita ini.
Yakni Stasiun Pengisian Kendaraan Listrik Umum atau SPKLU.
Untuk maju di pilkada atau di pemilu.
Sesuai sama yang dia mau gitu. Jadi setelah beres scrimmage itu.
Niat sih, kalau dibilang koneksi kan ya, koneksi itu berawal. Niat.
Selain itu, ada pula makam pasangan suami istri asal Yaman, pemuka agama Islam pertama di Raja Ampat yang dimakamkan lebih dari 500 tahun lalu.
Apa yang ia sampaikan di BAP polisi adalah kebohongan. Terus dari Pak Suto mengatakan 2017.
Memastikan seberapa banyak kadar atau konsentrasi bahan kimia tersebut terurai.
Jadi lebih baik dibawa dulu ke puskesmas, kita periksa dulu.
Jadi dia sabar menunggu waktu itu untuk dapetin es krim kesukaan dia.
Camat dan juga kepala desa supaya bagi masyarakat yang belum melakukan perekaman.
Sehingga perlu dirawat dengan baik.
Oh, jadi sebelum tanding tuh dengerin musik instrumental gitu. Banyak instrumen, iya.
Siap untuk beralih ke kompor induksi?
Itu sampai yang saya lihat sore ini tadi.
Kalau jadi penumpang beda kan, feel-nya kan.
Ada beberapa hal yang bisa dilakukan sebagai langkah preventif.
Karena nanti pelaksana dari APBN 2025 adalah pemerintahan mendatang.
Pahami bahwa dari sisi psikologis ini bukan proses yang simple dan mudah korban. Gitu.
Nah, kalau memang Pertamina mau mengubah sistem distribusi dari terbuka menjadi tertutup,
Harapannya kok buat ini.
Kalau yang ngantri ini, yang diberi ini terus, yang lain tidak, nanti ekosistemnya tidak terbentuk.
Untuk tetap menjaga kebugaran tubuh serta untuk menghindari stres.
Pertama nyanyi, dari umur 3 tahun nyanyi.
Sekarang negara-negara tetangga sudah semakin terlibat.
Jadi ada kalanya nanti kalau kita udah umur 30, 40-an gitu ya.
Artinya pada bagian-bagian tertentu mereka bisa menampilkan sesuatu yang menarik.
Selain Jawa Timur yang udah kepegang mana nih?
Namun Queensland dan Australia Selatan.
Di sini membuktikan bahwa kekayaan laut Indonesia itu begitu luar biasa.
Dan dia tidak akan mau lagi berkomunikasi dengan saudara.
Malaysia dan Rikah Ika di SMK Narinang, Kota Belud, Sabah.
Oke, kita berharap begitu ya.
Per 31 Desember 2021 dari 24 kabupaten kota secara kumulatif.
Tuhan menjadikan langit dan bumi.
Dengan cara mengonsumsi air rendaman rumput yang telah mekar.
Dan hatinya mulai melunak ketika mendengar tentang Tuhan yang mencintainya.
Kita tidak perlu lagi pakai masker.
Tambah-tambahannya, saya punya sayuran, di sini ada jagung, terus juga ada wortel yang sudah
Baik dari awak media ataupun dari petugas kepolisian dan juga masyarakat yang ingin melihat langsung.
Mereka dewa yang egois.
Dengan standar standar itu aja sih sebenarnya.
Maka kita akan memenuhi segenap surga dengan pujian.
Does require scrutiny, and we do require reforms in the electricity distribution network.
Suaminya yang mualaf sejak 6 tahun lalu.
Indonesia emas di
Survei politiknya lebih relatif mengarah ke yang dilakukan oleh brand-brand komersial gitu.
Ikan bawal tergolong ikan agresif dan memiliki sirip yang tajam.
Tapi batu bara kita baru dimanfaatkan secara masif baru 20 tahun yang lalu kurang lebih.
Sehingga mereka bisa buka kebun baru, mereka bisa mengembangkan keahlian, mereka bisa ikut pelatihan.
Pada minggu kedua Agustus, seluruh ramp, podium, hingga tribun penonton yang dapat menampung sekitar 3.000 orang penonton.
Yaitu non-volley zone di depan net setinggi 91 cm dan area baseline.
Kini telah bersalin rupa.
Menurut pandangan Coach Shin Tae-yong.
Ya kayak langsung ada mual-mual kayak gitu sih. Kalau stres sih lebih sering kalau kita lagi.
Pak Jokowi menang di Jawa Timur, ini faktor fusi kekuatan kedua-duanya.
Maka kok per comparison-nya selalu.
Tidak sepenuhnya meningkatkan konsumsi.
Cuman yang perlu kita tambahkan adalah kualitasnya.
Saya berbincang dengan salah satu eco champion atau penggerak.
Salah satunya penurunan asumsi jumlah penumpang sejak COVID-19.
Karena kami menghidupi 10.000 orang.
Kapasitas dan fasilitasnya juga terbatas.
Mereka masih kuat gotong royong seperti ini.
Ini kan udah 6 episode nih.
Kalau hasil lawan Iran nanti menurut saya juga tidak terlalu signifikan.
Karakteristik tersendiri dalam konsumsi minuman-minuman manis ya.
Terus ada apa lagi ya SKJ, olahraga macam-macam olahraga lah gitu.
Pertanyaan atau Anda ingin mengikuti pelajaran Alkitab Suara.
Bahwa budidaya tanaman hidroponik ini menyehatkan dan sangat mudah dilakukan.
Masih anak-anak, alhamdulillah Ronaldinho bisa ke sini.
NTSB juga dibantu oleh Federal Aviation Administration.
Ya, udah lama kita tidak mengobrol.
Kita datang buat belajar gitu.
Kalau buat gerak itu rasanya pegel, nyeri.
Dan harus membayar bunga-bunga yang sudah berlipat.
Ya, mereka yang kemudian akan menyampaikan ke kita dan kita akan selalu siap sedia untuk memberikan layanan kepada para warga kita.
Setuju, oke ya naik ke atas nanti.
Nah, mestinya kan secara logika sederhana tidak perlu orang pintar sekali bahwa mengetahui ini adalah penipuan.

Karena kan nilainya lebih besar.
Udah mulai colek-colek bahaya. Terusin.
Itu tuh gue nggak ngelihat ada gitu.
Jadi artinya tidak secepat pada kuartal kedua, kuartal ketiga kemarin.

Kudapan choipan sebenarnya ada versi non halal.
Misalnya dari Sudan, misalnya dari beberapa negara Afrika atau dari negara-negara Timur Tengah.
Namun sebagian wisatawan, terutama pengguna kereta api, ada yang masuk dari sisi utara kampung.
Halo, jumpa lagi di podcast Si Paling Sport, podcastnya CNN Indonesia.
Tentu menjadi waktu yang seharusnya cukup ya.
Dibandingkan dulu saat kondisi pasar ikan Pabean jauh lebih ramai.
Ya kan? Sebelum ada motor, mobil, kendaraan yang lain kan delman dulu.
Termasuk juga satu hal yang kami menjadi concern.
Misalnya kredit untuk startup yang memang khusus kita siapkan untuk anak-anak muda di bidang teknologi dan inovasi.
Udah keringetan, bukan keringetan capek, grogi, takut salah.

Tadi Pak Anies kurang tegas membicarakan masalah.
Karena dua kandidat lain tidak punya anggaran sebesar anggaran negara untuk merayu masyarakat gitu.
Sambil menjadikan Tuhan pusat dari semuanya.
Cukup sedikit untuk kantong parkirnya.
Sementara karbohidrat dan serat kasar diperoleh dari ampas roti.
Anda mungkin akan melihat biaya tak terduga yang ditambahkan ke pemesanan Airbnb Anda.
Ya Fafa jauh lebih cepet gitu.
Dengan alih-alih bahwa ini portal berita.
Terima kasih Mas Heranov, semua pemirsa, Prof. Andrea, sahabat saya.

Sempit nih. Rembes aja kayak ke sini, mungkin lama-lama sininya basah gitu ya.
Selain itu, ia menekuni batik tulis tradisional.
Mari kita bagi pengeluaran itu menjadi empat.
And our family. If you're talking about preschool children or primary school.
Karena 120 negara mengatakan yes.
Sejak mempromosikan program ambisiusnya Belt and Road Initiative pada 2013.
Aplikasi yang dikembangkan oleh Gung Weda dan petani muda keren memungkinkan konsumen bisa membeli lewat layanan pesan antar.
Jalur yang sangat menjadikan pejalan kaki itu bertaruh nyawa.
Ada yang memakai cara yang bisa diterima dengan nalar dan rasional.
Mungkin kita coba tanya nanti sama HR kali ya.
Ia memadukan pertanian manggis, mangga, dan durian berbasis organik dengan peternakan babi dan sapi.
Memang lebih dalam lagi polemik ini terjadi karena sejumlah nama.
Sekitar 70% kalau saya tidak salah ya.
Dari orang tua juga dari Jawa.
Di Jakarta, sebuah truk kren milik penerangan jalan umum terbakar di ruas tol Jor Pondok Pinang, Jakarta Selatan.
Nanti banyak sih acara-acara lainnya, kita bakal bikin slalom buat cewek-cewek, kita bakal bikin go-kart kayak apa ya, fun fun track day gitulah buat cewek.
Itu yang akan menjadi solusi yang akan sustainable.
Untuk mengetahui cerita tersebut.
Tapi jarang sekali saya merasa.
Oke, mobil sudah sampai. Sudah saatnya buka lapak.
Kepolisian menyebut berdasarkan penyelidikan independen Komnas HAM,
Kita akan langsung ke Pak Windu Purnomo.
Nah, itu kalau kita akan membedah hewan itu.
Tapi ya kita masih mengharapkan lah ibu ya.
Sebab penyelamat kita Yesus.
Terus beberapa kayak Kevin Moses juga.
Kejadian ini diduga karena terjadinya korsleting listrik.
Jadi ini tetangga saling curiga lah ya.
Biasanya sih kalau misal aku udah buntu nih, aku tanya, lihat-lihat dia sama dia.
Menurut mereka, jika dilarang maka akan semakin banyak muncul importir ilegal ataupun barang-barang impor ilegal.
Ada kontrol, pengawasan dari instansi terkait. Saya kira demikian, Pak.
Saat 2013 kali, 2014.
Itu serunya basket, bola itu bundar gitu.
Tetapi jangan lupa ada pesan dari Pak Presiden bahwa inflasi ini juga harus dijaga.
Jangan sampai rekor yang kita sudah jaga puluhan tahun ini terpecahkan ketika kita kalah dengan juara dunia.
Atau lesson learned untuk keselamatan penerbangan.
Dari masyarakat itu sangat minim.
Nah, tadi sebagaimana disampaikan oleh Pak Aceh ya.
Sementara gula tambahan adalah gula yang diproses melalui pemasakan.
Tapi saya dimiskinkan. Ini kan berarti candaan dia.
Dono, berdasarkan pantauan Anda, kondisi udara di Palembang hari ini bagaimana pekatnya?
Tapi sekali lagi, Undang-Undang Sistem Peradilan Pidana Anak memang konsekuensinya adalah memberikan peringanan hukuman.
Yang harus berada dalam titik yang fair play.
Lives, and how as a
Dan itu bukan lagi tentang berusaha sangat keras untuk melakukan hal yang benar atau apa yang diharapkan.
Digunakan dengan serta-merta dalam.
Saya kemudian bertemu dengan Saryono, warga desa Sambeng, Kecamatan Borobudur yang sehari-hari.
Camilan ini mengandung karbohidrat sederhana yakni gula.
Gua Jepang masih berbentuk asli seperti sejak pertama dibangun.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan merespon permintaan tersebut.
Satu dari tiga parameter sebenarnya Jawa Timur masuk level 2, yakni parameter jumlah kasus terkonfirmasi.
Dari kecil sih saya mencoba beberapa kegiatan.
In some rural and regional areas, it serves not only as the postal
Dengan senang hati, kami akan menemani Anda melalui rangkaian acara.
Baik, jadi Anda meyakini akan ada gimmick-gimmick ya pada debat nanti ya?
Jadi di Jawa Barat itu tidak hanya dipengaruhi oleh tumbukan lempeng di selatannya, di Samudra Hindia, megathrust.
Dan di situ harus berbicara dengan siapa?
Lengkap sudah santap-santap saya di Pasar Baru.
Membuat wilayah Tirta Mandala Sukmajaya kebanjiran.
Naiknya itu 237% terhadap normal.
Sebagus apa pun trotoar yang dibangun seperti ini, kalau tidak terintegrasi dengan bangunan di sekitarnya,
Sejak undang-undang ini diciptakan.
Saya masih berprinsip pada preventif promotif itu jauh lebih baik.
Ketan putihnya 1 kilo. Kurang lebih. Oh, gitu. Satu.
Keluar masuk gua di situs Lamundi Cave memberikan sensasi petualangan yang berbeda.
Ya betul, termasuk narasi pro kontra itu kan sebetulnya secara narasi bagus ya.
Sekarang ini kita main di Indonesia dengan memanggil pemain-pemain yang menurut saya kualitasnya juga sangat sangat bagus.
Menduduki jabatan yang dipilih melalui pemilihan umum, termasuk pemilihan kepala daerah. Hadirin.
Bekas instalasi kelistrikan masih ada hingga saat ini.
Karena memang arus volumenya banyak dari arah barat menuju timur.
Ajak Anda untuk menemui sahabat-sahabat yang menyampaikan.
Karena ini urusan urusan hukum, kenapa harus di rumah?
Kok tiba-tiba dalam berapa bulan jadi sekian.
Dengan masing-masing dari kita.
Memang perlintasan yang mau ke Sumatera, Sumatera Jawa, Jabodetabek sendiri.
Karena ini kan duit rakyat yang dipakai, begitu Ferdi.
Tapi saya dalam keadaan bahagia, saya senang karena intinya sudah berjumpa dengan dia gitu, yang maha kaya.
Tapi sekarang semuanya sudah berubah.
Sebetulnya basicnya sudah ada gitu sejak dahulu ya. Ya.
Hampir setiap bulan, Satya meminjam buku di perpustakaan.
Melaporkan langsung dari Lampung, memang kalau pantai di Krui ini menjadi satu pantai yang juga jadi surganya para peselancar.
Hal ini ya, seharusnya sudah memikirkan hal ini.
Ya, itu strategi yang kami buat, bagaimana membuat masyarakat bisa tahu dan percaya bahwa sesungguhnya peran perempuan itu penting.
Tetapi sangat disayangkan sekali.
Nah, tteok ini dibuat sup yang berwarna putih melambangkan awal yang baru.
An urgent transition away from gas and towards renewable energies.
Penghiburan dan kekuatan serta.
Yang pengen banget dicoba tadi tuh apa sih?
Misalnya kupat tahu Mangunreja khas Tasikmalaya.
Teman-teman Muslim dan masjid-masjid juga ada beberapa yang bisa friendly bagi mereka yang akan berkunjung.
Tapi gue nggak tahu ya, Bu. Kalau di Bandung itu SMA 11 sama 9 tuh berarti yang lebih terkenal basketnya 9 gitu.
Prawns and seafood. They are.
24 jam, kemudian perhatiannya sudah dibagi-bagi.
Kalori Tunacado itu di sekitar 340-an kalori.
Untuk mengolahnya, haluskan bawang putih, bawang merah, kencur, lengkuas, kemiri, dan ketumbar.
Yang pertama, karena proses distribusinya panjang ya, sehingga cabai tersebut tidak cukup kuat bertahan lama.
Tapi kebanyakan dari mereka itu kayaknya lebih menggebu-gebu, lebih ke ekstrim.
Beli kartu untuk membeli tadi 3 kilo dengan harga subsidi.
Orang mau nggak mau tetap akan beli walaupun sedikit ngedumel karena harga barang kebutuhan naik segala macam.
Padahal, menurut Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2012.
Sampai gerbang tol terakhir yaitu exit tol Cisumdawu Utama.
They're the circumstances that are often those experienced by our culturally.
Dan pas posisi Ko Deddy nggak ada media begini.
Ada Raymond Sinaga dari Pathfinder Teratai Batam.
Apa yang terjadi di Gunung Merapi itu sendiri.
Jadi jangan langsung makan dalam porsi yang besar.
Jadi rotinya itu tidak langsung menyentuh pannya.
Belum, wisudanya Desember waktu itu.
Kalau belum bisa, lebih baik bangunan dari kayu dan bambu yang berbahan ringan didesain menarik gitu, Mbak.
Seperti apa? Ajak saya untuk lihat-lihat Taman Eco Park selengkapnya seperti apa, yuk.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Sehingga bagi lansia tentu mereka bisa diberikan.
Yaitu dari plat nomor yang digunakan atau Automatic Car Number Plate Recognition.
Jadi tidak ada jasa untuk proses pelatihannya.
Pengiriman surat harian diakhiri untuk lebih fokus pada paket.
Karena ketika dia tidak terintegrasi, maka pejalan kaki akan susah dua kali.
Atau cuman yang diterima doang yang dapat email gitu kan.
Dampak yang cukup positif ya kuartal kedua.
Punya beda-beda value.
Bisa saja misalnya terkontaminasi dengan mikroorganisme ya.
Moodnya itu yang di majelis umum itu sangat emosional.
Dan kami akan memonitor dan menunggu dinamika politik selanjutnya.
Dengan adanya menghilangnya tol ini bisa memperlancar.
Dengan keadaan seperti ini. Tapi.

Jadi kalau ada wisatawan ataupun warga negara asing yang tidak mematuhi, harus dikenakan sanksi.
Ini adalah peristiwa yang traumatik juga tentunya.
Muhaimin ini adalah pemersatu nanti.
Kita bekerja dengan Pemda dan juga masyarakat untuk membangun sistem ekowisata.
Batasnya ya ini, pokoknya garis ini nih.
Bahwa kita pasti bisa bersaing dengan produk-produk import.
Kalau kita lihat tadi ya, ini kalau saya kira yang perlu menjadi perhatian besar adalah tadi.
Di antaranya tersedianya ruang muatan dan atau tempat muatan yang dirancang secara khusus.
Ya, jadi ntar ada statement, lu jawab setuju atau nggak setuju, terus lu kasih alasannya.
Sebenarnya kita apa dengan istilahnya kita nikmatin aja, Pak. Jadi nikmatin usaha ini bahwa apa namanya susah ya dibilang.
Dengan tingkat efikasi 78 hingga 79%.
Di balik kesulitan tersebut, Wisnu Nugroho, pembudidaya ikan sidat di kota Cimahi, Jawa Barat, mampu menghasilkan keuntungan yang cukup menjanjikan.
They can change their teaching style to help you.
Jadi 13 kita tambah 15 di Japek.
Hewan dengan nama latin Mus musculus ini adalah anggota Muridae.
Di sisi lain ada juga yang disebut dengan meningitis.
Karena nanti bahu jalan juga akan ditempatkan.
Ya, sejauh ini kalau kita lihat memang undang-undang ini diatur di bawah.
Sekali lagi gue gak akan banyak nonton pertandingan ini. Gue nggak tahu Lester Prosper ini per gamenya nembak berapa kali.
Hal tersebut belum berdampak banyak pada perkembangan animasi di sektor lisensi karakter karya animasi.
Akan terjadi malapetaka bagi masyarakat Kampung Adat Pulo.
Dan apakah masyarakat menengah ke bawah yang mayoritas menggunakan tabung gas LPG 3 kg?
Dan kita bisa share ke teman-teman seperti Mbak Desi dan teman-teman yang datang ke sini.

Memang saya lihat mungkin 5-6%, tapi tetap harus diwaspadai.
Masa-masa sebelum ke Piala Dunia.
Di Saranjawa dan Pegayaman, nama warga Muslim menggunakan nama layaknya warga asli Bali, seperti Wayan, Made, Nyoman, ataupun Ketut.
Yang dimaksud dengan dugaan pembunuhan.
Mendistribusikan dari sentra-sentra ke kawasan lain semakin jauh semakin mahal.
seribu seribu nya harus diterima karena ini sedikit saja untuk memperbaiki hal ini
Dia dapat peringkat 2 apa apa gitu kalau nggak salah.
Kalau kemudian LPG itu dihilangkan.
Jadi kan biasanya kalau style dokumenter mungkin dia lebih
Happening would be, I think, reasonable.
kami memiliki jumlah tidur yang paling keras di negara
Disuplai oleh yang lebih, bayar juga, bayar bukan gratisan.
Korlantas Perhubungan untuk melancarkan.
Semoga sehat selalu, selamat bertugas kembali.
Hal ini tentu berguna dalam mempererat kerjasama anak dengan orang tua.
Di Desa Karangrowo, Kecamatan Undaan, Kudus, Jawa Tengah.
Sehingga aneurisma ini bisa lambat laun mengecil.
Apakah kemudian itu akan berpengaruh dengan hasil dari PCR-nya?
Karena menurut gue apa ya, biasa aja sih dibanding si Jalen Green sih, gue lebih suka Jalen Green ya.
Sampai ketemu di podcast selanjutnya.
Lalu gabung klub profesional yaitu Aspac Jakarta, Pras dilatih oleh sang ayah.
Utama itu ada di provinsi.
Ini apa tantangan terbesar untuk konservasi di Indonesia?
Mantan pemain Geelong AFL.
Makanan dan minuman manis yang rasanya enak sering kali amat menggoda.
Sementara untuk ikan beong berukuran sedang dipotong menjadi
Nanti kalau soal perselisihan hasil pemilu, ada Mahkamah Konstitusi.
Jadi ini seperti negara yang nggak tidur.
Butuh waktu lebih dari 30 menit untuk memasak makanan ini.
Sepak bola Indonesia bingung karena biasa pakai duit.
Pelanggan di sini untuk bersuah foto sepuasnya.
Dikumpulin semua motor di sana. Betul.
Ya jangan kemudian dimasukin jadi pengurus PSSI.
Dalam sehari dapat laku terjual hingga lebih dari 100 porsi, terutama saat weekend.
Pihak GBK juga sudah berkoordinasi dengan FIFA dalam melakukan proses pemeliharaan besar kali ini.
Nanti kami yakin akan mendapatkan fakta yang disampaikan oleh DKPP bahwa ada penerimaan berkas pendaftaran pasangan calon.
Waktu itu Cibutet itu udah ditanya gitu sama Pak Jokowi gitu.
Sempet nonton apa ya, lu lawan Unpar, lawan si Jason kalau nggak salah. Telkom lawan pernah kan ya?
Nah, tapi yang lebih istimewanya lagi adalah tempat ngopinya.
Pertanyaan-pertanyaan yang muncul dari saya saat saya ya masih remaja juga gitu.
CEO dari kelompok itu, Dr. Cassandra Goldie, mengatakan biaya perumahan adalah tekanan keuangan utama yang dihadapi banyak orang.
Dari pompa air untuk menyedot banjir, pintu air di sungai.
Ini melambatnya sedikit jika kita bandingkan dengan tahun lalu.
Tapi ini bisa menjadi salah satu kesempatan buat orang tua untuk mengajak putra-putri mereka mengisi waktu luang liburan sekolah.
Kalau bisa saya juga mau diajak ke sana, nanti saya masakin loh.
Lemak yang jelek, yang jahat.
Parosmia dan pantosmia disebabkan oleh rusaknya daya hantar pada syaraf penciuman di langit-langit hidung.
Berangkat berarti. Selain saya dan Noval dalam jelajah mudik tahun 2024 ini, kita juga akan membahas dari
Harapannya di tahun mendatang sebagai pekerja musik?
Tapi apes aja gitu pas giliran pertandingan dia sakit lah, apalah nggak bisa nerusin.
Sebagaimana seharusnya, walaupun saat ini saya tidak tahu salah saya apa dan saya tidak mengerti kenapa saya dituduh ikut.
Karena susah memasuk rest area sehingga pada saat itu petugas kita akan membantu.
Ya, yang akan diisi cairan dan stik tersebut akan dimasukkan ke sana.
Nari duit sana sini.
Yang harus disesuaikan dengan kompor induksi.
Inilah Kulsum, wanita kelahiran tahun 1930 ini.
Di
Yang paling umum kan cuma dua kalau di kita ya.
Kalau misal kemudian ada elemen elemen toksik yang kemudian masuk dalam konteks pemerintahan ke depan.
Karena banyak juga suara masyarakat yang menilai bahwa apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi di era pemerintahannya di bidang ekonomi ini harus banyak yang dikritisi atau harus banyak yang diperbaiki.
Model-model Yuda, ada Arigi.
Kalau gizi buruk Bapak mau memperbaiki boleh.
Dia kayak boleh minta nggak story-nya gitu.
Tentu saja pasti harus ada backup pemodal.
Betapa baiknya pria yang tadi menemukan tabung atau kaleng yang berisi uang itu yang telah dia kembalikan. Tabungannya ya. Oh,
lomi di jalan imam bonjol bandung ini sudah buka sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh
Masalah tersebut tidak mengherankan bagi pihak berwenang atau penyewa di Queensland.
Rangkaian atau urutan peristiwa harus betul-betul dirangkaikan sehingga apa yang menjadi perbuatan pidana yang dilakukan oleh masing-masing terdakwa itu bisa kelihatan perannya masing-masing.
Melanjutkan ya apa yang udah dilakukan oleh pemerintah.
Dalam catatan saya itu ada Argentina, Kroasia, Siprus, Finlandia, Selandia Baru, kemudian Britania Raya, dan Zimbabwe.
Cuma selang, ya selangnya agak banyak sih.
Kalau idealnya ya, gue juga agak susah nih kalau ngomongin ideal.
Ya, ini bisa dikatakan mitos gitu ya.
Berikan ketenangan dulu, biarkan itu rilis, terus kita berikan pemahaman.
Satgas investasi harusnya lebih.
Anda kembali di CNN Indonesia Newscast, saya masih bersama dengan Pak Alexander Kaginting, Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Jadi menurut gue sih masih bisa ditonton dengan seru lah.
Saya sih berharap PSSI membentuk tim pencari fakta.
Karena mereka memperhatikan hak asasi manusia dan toleransi antar umat beragama.
Kita pernah diskusi dengan pejabat dari TNI Angkatan Udara.
Jadi belum ada satu bulan lah.
Menunya kayak ayam, kayak gitu, menu-menu buat sahur.
Tidur, terus juga dikasih makan.
Terus kayak ya adalah diajakin gitu. Cuman kayak ya nggak bisa lah, ya udah kuliah, udah semester 2 apa 3 gitu. Gimana caranya masa mau pindah kampus?
Dan kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Damar Sinuko di Semarang, Jawa Tengah.
Yang setelah adalah penguatan, penguatan, dan penguatan sehingga gerak virus itu mengecil gitu ya.
Yang nanti menyisakan persoalan di rest area.
Pak Anies, lagi rame kita mau tanya soal bansos.
Apa peran Kementerian Kesehatan dalam ini untuk mentransformasi?
Ini sebenarnya ground itu udah masuk keluar masuk keluar.
Kalau itu perbaikan?
Tembakaunya menjadi lahan untuk menanam berbagai varietas kopi dengan cita rasa yang khas.
Kita perlu waspada apabila sudah di atas 120.
Sedangkan pandangan Yesus sebagai juru selamat kita tidak seperti itu.
Nah, ini kalau digambar bisa dilihat sebenarnya.
Aromanya. Kira-kira omset per hari berapa, Bang?
Depan ini Sungai Kuala dulunya menjadi pusat pelabuhan dagang.
Misalnya jalan yang becek atau tanah yang lembek sehingga memungkinkan untuk terpeleset.
Di antaranya mengandung kerikil dan batuan. Warga menyebut tanah di tempat ini dengan sebutan tanah kasar. Lewat mana iki? Miring semua iki. Hari baru dimulai.
Dibeli dengan harga yang fantastis, 1,5 miliar rupiah.
Bagaimana caranya? Kita mengaktifkan sistem yang sudah ada, yaitu Posyandu.
Kalau ada orang susah payah, saya baru berhenti batik.
But the parcels, we used to get five.
Pembangkit listrik, seperti saya katakan tadi.
Baik, terima kasih atas penjelasannya Profesor Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati, Ketua PHRI BPD Bali.
Baik Mbak, kami sekarang sedang koordinasi dengan teman-teman yang sudah nyampe di lapangan ya.
Jadi ada yang kita periksa di Amerika.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Kalau barongsai sebagai sesuatu yang memiliki kekuatan magis atau mistik begitu.
Status, but then it was revoked because their vaccine rates fell.
Biasanya kita selalu tanya tebak skor nih.
Oh iya, ada Tulisan-tulisan. Ini program saya, ini.
Udang goreng tepung besar, bakwan udang, dan heci, yakni sejenis kerupuk atau rempeyek rempah berisi.
Sehingga mestinya logikanya seluruh penyelenggara sistem elektronik di
Widi lebih percaya Andakara Prastawa dibanding Abraham Damar Grahita untuk nembak last shot.
Sejumlah nama langganan juga yang biasanya bermain untuk timnas.
Teman di Kecicang Islam ini juga melakukan pengamanan.
Daripada yang super team sih.
Gitu. Jadi salah satu kuncinya. Salah kuncinya.
Kemudian juga apakah punya rekam jejak dan kualitas yang bagus.
selama momen mudik lebaran ini para calon penumpang pun bisa lebih bersantai tanpa harus kelelahan mengajak bermain anak anak yang terserang rasa bosan hingga menangis
Pagi ini kita akan ngobrol-ngobrol dengan salah satu warga negara Indonesia yang ada di Astana, Kazakhstan.
Harus hati-hati betul mengeluarkan kata-kata itu.
Nomor 94 Tahun 2021 juga sudah diatur.
Mungkin dulu inisiatifnya berawal dari jalur sutra.
Bisa melakukan investasi, bisa menabung.
Jadi terus penghentian itu digunakan untuk humanitarian.
Ada yang memilih untuk mereka menyewa.
Dengarkan, saudaraku, jika ada orang curhat.
Jadi untuk Idul Fitri nanti.
Asian Games 2014 yang di Incheon.
Bisnis yang menerima uang tunai.
Pemerintah pun memastikan lahan dan ekosistem yang baik untuk pembangunan kota berkelanjutan.
Pokoknya dia sendiri yang pakai kacamata.
Dan syaratnya selain memang sudah mendaftar terlebih dahulu secara online, setelah mendapatkan konfirmasi mereka hanya perlu datang membawa kartu uang elektronik dan juga mentap nantinya di lantai 2 ini.
Jadi kayak dia bisa punya movement yang bikin kepala lo kan pusing kan.
Kadang-kadang di luar negeri ada bom, kemudian imbasnya udah kena di Bali. Gitu.
Tidak hanya orang dewasa, tetapi juga anak-anak.
Jadi pas lagi meeting, misalnya saya off kamera.
Setelah mendapat izin dari Puro Pakualaman inilah jamu ginggang mulai dikenal masyarakat luas.
Sehingga dia dan saya bisa menjadi sahabat dekat.
Untuk menjauhkan diri dari duniawi dan semakin dekat dengan Tuhan Yesus Kristus.
Serta kandungan zat kimianya, sebab ada beberapa golongan gas air mata berdasarkan kandungan zatnya.
Keunikan rasa yang ditampilkan membuat banyak pembeli tertarik mencoba sajian ini untuk sarapan.
Di tengah tantangan kondisi ketidakpastian ekonomi global, Presiden Joko Widodo masih berharap ekonomi Indonesia tumbuh di atas 5%.
Sejujurnya emang Abu juga persis kayak Ko Loren ya.
Oke, kalau tantangan sendiri apa, Coace?
Data Departemen Pertanian Amerika Serikat.
Judgment itu dibuat seninya nih gimana nih.
Ngedang dari kelas 1 SMA semester 2.
Mbak. Ya, salam sehat selalu.
Tapi lagi-lagi Pak Jokowi juga terkait proyek alutsista ini juga setuju sekali gitu.
Hampir 2 tahun terakhir lah dari tahun 2019.
Memang kalau kita tinggalkan ya mangkrak gitu ya.
Wah, lu dipuji sama temen-temen.
Artinya memang ya user pasti akan lebih banyak memegang mobile daripada memegang PC.
Karena ada biaya-biaya tambahan lainnya yang mungkin tidak dihitung sebelumnya.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengklaim capaian di Jakarta telah melampaui target vaksinasi dengan mencapai 105%.
Lama-lama di akhir kita suruh ini bu, kita suruh nebak nih kira-kira siapa sih ini.
Seakan-akan kemajuan dalam hal ini
Jadi yang memang wajib hadir dan disediakan di acara-acara Happy New Year ini.
Di hilir, Kung Weda membuat aplikasi khusus untuk menyerap hasil panen dari para petani dan mendistribusikannya ke pasar.
Untuk bisa dikatakan disesuaikan dengan apa harapan dari keluarga.
Rasanya walaupun ada yang mengatakan saya akan revisi atau saya akan cabut.
Kekuatan dan kecepatan menyerang lawan.
Ini sedang proses harmonisasi di revisi Permendag 50 2020 seperti halnya yang kemarin disampaikan oleh Pak Mendag, Pak Zulkifli Hasan ya.
Sebenarnya Menteri NDIS Bill Shorten telah memastikan selama tahun ini.
Sebenarnya kalau treatment online dan offline event.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Yang bisa memikat masyarakat, menjaring suara, dan terhindar dari kecurangan.
Kalau diolok-olok ya pasti masa jauh-jauh sekolah jadi petani kan gitu.
Jadi ini sebenarnya juga untuk keselamatan dari masyarakat itu sendiri, Mbak.
Hanya saja dengan beberapa catatan.
Nah, seiring berkembangnya waktu, 12 cabang bumi atau Ciji tadi itu diberi simbol 12 binatang atau yang kita kenal dengan Yo atau Ti dalam bahasa Korea ya.
PSSI sore ini menggelar konferensi pers terkait harga tiket matchday Indonesia versus Argentina.
Erik ternyata hampir mati konyol.
Saya kira perlu juga dikawal gitu ya.
Sebenarnya kalau masa-masa kampanye ini sepertinya dari tamu yang hadir.
Setelah pakai peralatannya, kita maju ke depan untuk terbang.
Bobotnya juga pas dengan usianya sekitar 3 sampai 4 bulan.
Walaupun sudah dicampur dengan biskuit dan ice cream.
Kita akan lihat juga untuk tahap kontraflow ini sendiri.
Meskipun bervariatif, tapi tenang, harga sajian kuliner di sini masih tergolong ramah di kantong kok.
Sleep paralysis harus dibedakan dari sleep apnea.
Kalau di bola kayaknya nggak gitu-gitu amat soalnya. Iya.
Roni, kalau kita menunggu hari Jumat nampaknya masih lama ya.
Dan dari usaha rumahan ini mampu menghasilkan omset hingga 5 juta rupiah per bulan.
Namun ia mengatakan masih belum jelas apa hubungan manusia dengan apa yang terjadi di lautan.
Bahwa di tahun 2022, 2023, dan 2024.
Walaupun ada beberapa edisi yang saya juga.
Jika di hari biasa hanya mampu memproduksi sedikitnya 100 genting, namun kini mereka dapat memproduksi hingga 300 sampai 500 genting perharinya.
Yuk kita cobain ya.
Dan dunia ini menjadi suatu isu yang menarik perhatian semua orang.
Nah ini mungkin terakhir dari Abu sih.
Peralihan beras ke gandum.
Siapa saja yang terlibat, berapa lama proses produksinya berlangsung?
Yakni memiliki ukuran keliling sekitar 12 inci.
Ketika kita berdekatan dengan negara lain.
Tapi kan karena mungkin karena omongan orang, entah kenapa alam bawah sadar kali ya.
Itu juga mengungkap fakta tentang kebenaran dan keadilan.
Menjamin kesehatan optimal seseorang bila dihidupkan secara keseluruhan. Nah, oleh sebab itu para pendengar yang budiman, kalau perlu sekarang ini.
Mungkin ada beberapa jenis makanan yang di luar sana sering kita dengar begitu ya.
Nah, pertanyaannya sekarang, apakah di Indonesia ada yang berani membakar 2.000 miliar untuk film animasi?
penangkapan pelaku curian yang menangkap pelaku curian

Dan juga tadi Puspa boleh saya informasikan juga bahwa tadi yang jadi sorotan utama banget itu adalah Lili.
Padahal jika tidak ditangani secara serius akan mengakibatkan masalah lain seperti.
Berikutnya, kami persilakan Capres nomor urut 2, Bapak Prabowo Subianto untuk menanggapi jawaban dari Pak Ganjar.
Satu ajaran Mbah Samin yang masih dipegang teguh hingga kini adalah tentang nilai kejujuran dan upaya menjadi manusia yang sederhana.
Terima kasih banyak Pak Alexander Kaginting, Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19 sudah berbagi perspektif pada kami pada malam hari ini.
Ya, terkait soal 22 pemain ini.
You don't think he's an incredible basketball player, but.
Sedang untuk jamu lain seperti kunir asam dan beras kencur yang banyak diminati anak muda hanya Rp9.000.
Juli 2023, sebuah kecelakaan terjadi di perlintasan kereta Jalan Madukoro Semarang antara kereta api Brantas jurusan Jakarta Blitar dengan truk trailer yang mendadak berhenti di tengah perlintasan.
Atau penghantar saraf lah ya, yang berperan dalam brain reward system.
Mungkin juga bisa menjadi jawabannya.
Rp71 miliar rupiah untuk membenahi trotoar di Jakarta.
Dilansir dari Detik Finance, kini direksi BUMN yang merangkap komisaris di anak usaha tidak bisa mendapatkan penghasilan ganda.
Cuma jurnalis-jurnalis seperti Bu Sri.
Sehingga ketika Allah Bapa melihat kita, Dia melihat Yesus yang mulia dan sempurna.
Terutama untuk ini susunan saraf pusat atau otak.
Dia bilang ke gue jam 5 pagi latihan, gue malas banget katanya. Iya, emang. Actually,
Sebelumnya, Kemnaker merinci jumlah karyawan yang terkena PHK pada sepanjang tahun ini hingga Oktober mencapai 11.000 pekerja.
Artinya ada kondisi yang diragukan.
Ingin menang pemilu, membuka aura dan lebih percaya diri menghadapi masyarakat.
Kena aritnya ya pernah macam inilah.
Jadi terima kasih Bang Rijal nih.
Itu masalahnya bola kita kan. Iya kan.
Kabupaten kota, hampir semuanya sudah memiliki rumah sakit di Indonesia.
Tak lupa tahu dan kerupuk ditambahkan agar menambah nikmatnya tekstur saat disantap.
One ever is at school. So I.
Dengan aliran Ordo Trapis.
Dasar pencopotan dari jabatan struktural adalah pasal 31 ayat 1 PP 94 tahun 2020.
Kita harus benar-benar naruh yang mana yang berat, mana yang cocoknya.
Mereka menjadikan kolong jalan tol Insinyur Wiyoto Wiono.
Hal ini bisa dilakukan dengan melakukan pengecekan BMI atau Body Mass Index.
Ini orang ngapain sih masih Sixers gitu. Iya.
Tapi kan gini pertanyaan gue, Mas Tera.
Jadi relaksasi harga gabah kering panen itu 5.000 sampai 6.000.
Berbagai negara hingga PBB menilai serangan brutal Israel ke Gaza bisa disebut sebagai kejahatan perang.
Di sekitar Pulau Wuni terdapat beberapa situs selam yang berbeda.
Ya, tentunya kita berusaha yang sebaik-baiknya. Tugas pemerintah adalah tentunya berikan proteksi, afirmasi ya.
Tidak menjawab, tidak menyediakan.
Namun memiliki cita rasa yang berbeda.
Tapi kalau dia tidak bisa membaik dengan kacamata.
Dan juga paling tinggi komponennya pada kasus mortalitas.
Latihan nembaknya itu kenapa dia jadi mantep gitu speednya gitu.
Karena gue.
Yang ada berada di dalam pemerintahan, tetapi justru melakukan serangan terbuka terhadap pemerintahan.
Komunitas yang sudah berdiri selama 10 tahun ini memiliki 150 anggota.
Jujur ya, saya nggak punya uang yang banyak.
Berkonflik dan diklaim oleh pewaris ya.
Pertama, bumbu yang dipakai adalah bawang putih, kencur, terasi, garam, gula merah, dan cabai rawit yang dihaluskan.
Untuk menghindari tenggelamnya Pantura Jawa di masa depan.
Tapi sebenarnya apakah Anda pernah mendengar nih soal madu yang ternyata tidak boleh dipanaskan?
Orang mengejar target supaya lebih banyak produksi.
Ini meskipun sudah dipakai lebih dari sekali, masih bisa dengan akurat mengindikasikan bahwa ada virus COVID-19 yang dari tubuh pasien yang dites ini?
Setiap bungkusnya cukup dimakan hingga dua orang.
Mereka datang berkunjung untuk melakukan belajar langsung bagaimana melakukan proses batik.
Jangan biarkan iblis berbisik di telinga Anda.
Itu lebih bisa, karena apa? Kalau bangunan ringan itu dia akan fleksibel, bisa ikut bergerak.
Wah, nggak yakin lah.
Isu tembak-menembak ini ternyata juga didengar oleh mantan pacar Mario, Amanda. Saya nggak nanggepin masalah itu karena, oh saya kira saya lagi
Ban Bapak olah dari yang ini limbah nggak kepake.
Sehingga kalau kemudian persaingan sampai level head to head begitu.
Ya Anda jual lah itu barang elektroniknya atau gadgetnya.
Karantina wisatawan asing dalam uji coba pembukaan wisatawan mancanegara ke Bali.
Tapi kalau di kepolisian sudah dengan pasal 345.
Art itu sebagai visual language.
Disarankan sih sepatu itu maupun sendal yang dipakai.
Karena pertanyaan Bapak itu sangat clear dan membandingkan itu.

Yang disampaikan oleh dari hasil pengawasan BPOM.
Karena besarnya biaya perawatan suku cadang.
Selamat pagi Mas Bram dan Mbak Mai, apa kabar semuanya?
Pertunjukan di Darebin Arts Centre lebih kepada menampilkan.
Ya Roh Suci yang benar.
Upaya untuk meningkatkan jumlah perumahan ini adalah hal yang penting.
Kan Pak Mahfud terkenal blak-blakan.
Dan lebih buruknya lagi ini bisa menciptakan apa ya, rasa ketergantungan gitu yang amat sangat pada korbannya.
Itu pun juga kalau Nadal ya mungkin.
Dan musim dinginnya merupakan musim dingin yang paling hangat di Australia.
Dan kita tidak bisa mengetahui alasan mengapa dengungan ini terjadi atau bagaimana.
Eh, ternyata masih tinggian Derek pas gue deket sama dia.
Jangan salah, walaupun terdengarnya sisa,
Jadi mereka yang kayak udah remaja, udah SMA, udah kuliah. Baru terjun ke.
Tahun depan maunya ke Top 15.
Saat ini, para paskibraka asal Parepare terus berlatih.
Langsung berhenti yang 3 hari waktu itu Pak Dedi.
Dan itu juga masih hanya bunga saja ya, belum ada biaya admin dan lain-lain.
Sedangkan kalau ada digitalisasi ini, kita bisa langsung mengecek di HP.
Selain diet ekstrim dengan mengurangi porsi makan secara berlebihan,
Kemudian juga bisa meminimalisir angka kasus ISPA di fasilitas atau pelayanan kesehatan di Kota Palembang.
Need to get food and medicine in there. And as I
Kalau misal per individu harus mengurus sendiri.
Tengah gencar mempublikasikan sebuah produk.
Curah hujan dengan intensitas sedang hingga tinggi.
Ya adalah elemen elemen yang justru bisa menunjukkan titik perbedaan dengan Pak Prabowo.
Menghormati keberadaan penduduk lokal, etika kesopanan dan lain sebagainya. Nah,
Jadi dia merasa nanti saya lebih cepat lulusnya, saya harus mampu.
Pemilik menambahkan ide membuat mangkuk dari buah melon muncul tidak sengaja.
Para pendengar sekalian, meskipun sekitar 75% penduduk Australia mengalami trauma,
Edukasi generasi muda Indonesia terancam putus akibat tunggakan biaya kuliah yang tidak bisa dilunasi.
Ya lu nggak kayak nggak seru banget.
Nah, selama ini mereka itu jual kayak di pameran segala contoh.
Menurunkan kolesterol dan mengatur gula darah.
Tekniknya mirip dengan pemasangan ring di jantung.
Sehingga kecelakaan pun tidak dapat terhindari.
Pandemi COVID-19 membuat pesanan dari sejumlah laboratorium, sekolah, atau universitas menyusut.
Maksud kami sesuai dengan protokol uji klinik yang disetujui.
Akan sadar bahwa darurat keamanan siber itu ya memang sudah terjadi.
Jadi oleh karena itu memang pada saat ini kita semua sudah lebih memahami bahwa kalau melaksanakan 3M dengan baik,
Tapi juga perilaku anak makin agresif.
Ketika ekonomi itu pulih, sebetulnya memang dari penerimaan negara itu tidak otomatis langsung bisa pulih secepat dengan pertumbuhan pemulihan ekonomi secara keseluruhan.
Terkait dengan kasus kekerasan pada perempuan dan anak.
Bisa dari Sumatera Barat.
Pada saat mencari pelajaran untuk anak, program musik sekolah bisa menjadi pilihan yang tepat.
Nah, kalau kemudian dengan cara begitu lantas sesat.
Jadi dari 5 juta pemasukan, biaya hidup 50% yaitu 2,5 juta.
Nah, khawatir nggak nanti pemilu kali ini juga akan ada hal yang sama?
Jadi aku pengennya tuh mereka tuh tahu kalau ada kesempatan peluang kerja atau peluang profesional di dunia balap.
Kalau di Jakarta mungkin oblige.
Saya kira itu mudah sekali dengan cyber instrumen yang ada di Polri itu.
Pasti akan tampil secara memikat atau tajam untuk mencoba memberikan jawaban atau rebuttal ya.
Durasi perjalanan bisa mencapai 2 jam menurut peta di smartphone.
Seperti Korea Selatan, kemudian New Zealand.
Karena pada dasarnya korban dari KDRT ini butuh support untuk pada akhirnya bisa sampai pada tahap dia keluar dari situasi yang toxic ini tadi.
Melawan di peringkat 8, jadi Satria Muda.
Yaitu rumah keluarga Cha yang telah berdiri lebih dari satu abad, yaitu 1900.
Pendengar, tahun 2023 merupakan tahun terpanas yang pernah tercatat di muka bumi.
Iya, dekornya bagus banget, niat banget sih.
Dan tentu diredis kepada masyarakat, diredistribusikan.
Ada beberapa program sebenarnya yang akan diluncurkan oleh Prof Mahfud besok.
Virus itu akan kemudian terjadi di.
Bekerja sini? Karena kita kerja sama orang-orang yang passionate ya.
Dengan yang tetap melanjutkan proses selanjutnya menjadi pegawai negeri sipil.
Gantungan kunci, hiasan kaca mobil, dan bantal sebanyak sekitar 100 item.
Sudah ada beberapa masyarakat yang memanfaatkan sarana parkir sepeda ini.
Dan tentu saya mohon dukungan daripada supporter masyarakat sepak bola.
Seluas mungkin menciptakan produk sehingga terjadi harga yang mahal.
Gue bilang gitu. Oh, Andre Tiala tuh mantan anak tiga juga ya?
Tobias JJ Besi, pedagang ikan kaki lima di Jalan Lekunik, Kecamatan Lobaain, Pulau Rote ini tidak kalah unik.
Ini harus naik gitu.
Komisi Pemilihan Umum atau KPU Surabaya mencatat sekitar 3.500 pemilih dari luar kota.
Semoga bisa memberikan pemahaman terkait dengan kenaikan harga beras.
Berikut ini laporan selengkapnya yang disusun oleh Matthew Dillon bagi SBS News.
Membangun, bukan negara yang membangun.
5 tahun di IBL ya bisa dibilang cukup senior lah ya.
Jadi agak tertunda prosesnya.
Belum usai perang Rusia dan Ukraine.
Dan juga pihak-pihak pengurus kecamatan di daerah Tenggilis Mejoyo.
Nah, tapi negara mana aja nih, Bung Hendra, yang
Itu Adcock itu yang biasa gua menang jauh.
Keberadaan becak motor ini menjadi sangat penting.
Sama gitu. Jadi kan dulu kan.
Hal ini berulang kembali dan itu siklus yang terus begitu terjadi berulang-ulang.
Ada Syria atau Suriah lawan India.
Kan sesama ada kenalan kan.
Benang pabrik lebih halus dan ringan.
Bahkan harus membayar 10 sampai 20 ribu rupiah untuk sekali perjalanan.
Dia kecele, wah tau gitu gue naruh lebih banyak di saham.
Satu ketentuan pertama adalah jangan keluar data dari republik ini.
Jadi kalau itu bisa ekonomis, saya kira batubara nggak ada isu lagi.
Nanti 42 pesawat ya.
Bagi warga yang tinggal di kawasan sini sebagai alat transportasi.
Yang memiliki jurusan pendidikan pedalangan di SMKI Solo.
Andakara Prastawa daripada Abraham Damar Grahita.
Gung Weda menginisiasi pembentukan koperasi.
Apakah aman untuk dilakukan puasa.
Lalu yang terakhir, Anda harus tetap menginvestasikan sebagian dari penghasilan Anda.
Oleh karena itu, dukungan dari orang-orang terdekat menjadi salah satu faktor penting dalam pemulihan cedera ACL.
Untung kita buat itu Maret, April, Juni tahun lalu.
Lalu ada pendarahan gastrointestinal.
Tapi ternyata begitu turun dari transportasi publik, jalan di trotoar, tapi menuju ke tempat tujuan, itu sering kali terputus ya.
Harus ada penelitian yang mendalam dan.
And lastly, ada Frasa Band juga yang akan nyanyi-nyanyi lagu populer Indonesia.
Gadis cilik yang sudah 4 kali menjalani operasi di tempurung kepala.
Itu harus cukup menstabilkan air liurnya dan bersama dengan virusnya.
Yang apa namanya tidak akur begitu.
Sekarang nggak tahu berapa harganya, apalagi nanti ketika putusan.
Nah, ini tentu tidak untuk menakut-nakuti sekali lagi.
Bagaimana Paskah dirayakan di Australia.
Untuk bisa lebih bijak dalam penggunaan berbagai fasilitas keuangan di luar sana. Baik, sudah kami tampung tips-tips bijak gunakan pinjol dan juga paylater. Terima kasih Mbak Prita sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Iya, ada otoritas yang menaungi soal kripto ini.
Itu saya rasa nanti akan bersifat multi interpretatif.
Selain situs sejarah ini, Taman Nasional Baluran juga dikenal sebagai salah satu taman nasional.
Di situ kan terlihat kekikukan positioning Prof Mahfud ya.
Kita kaitkan lagi dengan lonjakan kasus COVID-19 yang terjadi.
Ini tahun 2027 dan ini lumayan ya, pasti teknologi juga sudah akan sangat berkembang dengan pesat ya.
Dengan langsung memborong berbagai gelar penghargaan.
With wattle seed. So once again, you've got two native.
Membuat Munsif mencoba berlari tanpa alas kaki untuk pertama kalinya pada tahun 2017 lalu.
Karena sudah mau bikin telur di sana kan. Oh iya, benar.
Biasanya ikan bawal di tempat ini diberi pakan 2 sampai
Kemudian kita perpanjang mungkin jadi 20 tahun.
Nah, tentunya apa yang kemarin diumumkan ya.
Makanya nanti ketika ada posyandu akan didampingi oleh bidan yang berasal dari puskesmas.
Tenaga mesin juga mulai berkurang.
Dan itu kita terbuka luas.
Butuh waktu 20 menit
Setiap pengunjung diminta membunyikan klakson sebanyak 3 kali.
Dan tentu saja kebab dari Azerbaijan.
Untuk memajukan kerajaan Allah.
Memang sangat logis ya, karena pelaku pasar khususnya investor cenderung wait and see ya, menunggu kepastian yang terkait dengan FOMC bulan Juni ini.
Beberapa kalau mereka yang career diplomat.
Untuk kembali ke taman surgawi yang sempurna.
Dengan ketidakpastian yang sulit dihitung, sulit dikalkulasi.
Mengeluarkan kebijakan bahwa tiket penonton harus ada asuransinya.
Bukan untuk mereka yang lebih dari 1 tahun.
Ada alat deteksinya kan. Nah, ini kemudian.
Sementara yang lain nggak mau mundur gitu.
Kalau kebutuhan-kebutuhan dasar saja itu sebenarnya mudah Mbak Megi untuk mengukurnya.
Karena apa ya, kayak apalagi karena gue di TV kan.
Ada harapan untuk bisa menang.
Jadi kalau dulu mungkin ada perikanan targeted fisheries gitu ya untuk finnya atau sirip hiu.
Jelang mudik 2023, stasiun pengisian kendaraan listrik umum telah tersedia di jalur Trans Jawa.
Satu ini dengan karpet yang tebal, satu karpet yang tipis.
Ring Ragunan tuh berarti yang pertama lu dunk?
Budget ini sangat baik bila mana bisa dibentuk untuk bulanan dan juga untuk pengeluaran tahunan.
Kalau pendapat saya sendiri, sebenarnya naturalisasi kalau boleh main sih, ya harusnya boleh main.
Jadi dengan secara visual itu menurut saya lebih mudah juga untuk ditangkap.
Guru Besar Ilmu Kesehatan Anak Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia.
Karena selain lebih murah, pilihan warnanya juga lebih banyak.
Nah, gue tuh mikirnya enaknya jadi pembalap, lo tuh emosi lo nggak kelihatan sama orang.
Ya kan kayaknya berasa juga kalau lu misalnya di satu bidang tertentu.
Dr. Smith mengatakan terdamparnya hewan hewan ini.
Yang kemungkinannya bisa parkir bus gitu.
Seperti bedah mikro atau endovaskular.
Ya lu listrik nggak perlu bayar.
Ketika para retailer penjual minuman energi.
Jonathan Moscrop adalah pimpinan klinis dari layanan psikologi Mates for Mates, sebuah badan amal yang memberikan dukungan kepada para veteran untuk cedera yang dialami selama bertugas.
Pada lapisan es kutub utara dan kutub selatan.
Tapi semacam festival yang.
Selain itu, 9 asam amino esensial juga bisa diperoleh dari protein nabati seperti kedelai,
Oh, ini kayaknya lumayan cocok.
Hari ini hingga saat ini kita belum melihat itu.
Teleskop radio di berbagai belahan bumi.
Nasib baik tengah berpihak kepada kami.
Pada akhirnya siang kita coba lagi.
Produk apa namanya proyek-proyek infrastruktur.
Kalau saya sih milih malam karena argonya ada lonjakan.
Jadi sudah ke mana mana saja selama di KI?
Datang dukung-dukung begitu.
Untuk meraih impian saya supaya bisa menjadi dokter yang sukses di usia muda.
Sebenarnya pesawat Boeing 737-500 ini.
Jadi memang di binatang-binatang laut ini memang mereka bermigrasi cukup banyak ya.
Nah, Mas Ilham, tadi kan kita udah lihat yang warna abu-abu biasa. Ini saya lihat ada warna merah dan warna putih. Perbedaannya itu apa, Mas?
Salah satunya dari perjalanan mudik Salamah dan Sumir.
Masa paling dekat gue harus ke Singapura.
Pada perayaan Waisak 2526 tahun ini, tema yang digaungkan oleh umat Buddha Sangha Theravada adalah cinta kasih membangun keluhuran bangsa.
Namun baru-baru ini ada desakan dari anggota parlemen independen.
Kemudian kami bertani dengan aman, tanpa kimia sintetis.
Dibutuhkan dedikasi dan komitmen jangka panjang sebagai bentuk tanggung jawab terhadap hewan yang kita pelihara.
Soal si Bali United ini karena.
Ya, berarti setelah kakak bikin di sospak itu banyak juga ya kak ya?
Lebih dari 3 mah nggak setuju.
Biasanya yang ada tembok kayak gini itu adanya di candi-candi.
Yesus menawarkan ini kepada siapa pun.
Di Darebin Arts Centre adalah Jocelyn, Ali Hop, Brian Fuata, dan Peggy Lee.
Bulan Maret, April, Mei itu waktunya kita menyerap.
Widi, Hardi, Yuda, sekarang ada Widi.
Eh, itu dia, itu kereta kita.
Di mana untuk masuk ke stasiun ini ada 3 titik pintu masuk.
Period of warning that it's.
Juga pendengar di rumah boleh bantu. Kalau Anda memiliki Alkitab boleh lihat di dalam Wahyu pasal 22 ayat yang kedua. Wahyu pasal 22 ayat yang kedua. Wahyu 22 ayat yang kedua. Di tengah-tengah jalan kota itu, yaitu di seberang menyeberang.
Hakim pun langsung menegur dengan keras.

Padahal sebelumnya, Pemkot Bandung telah melakukan sejumlah pengetatan dan pembatasan.
Nasib dari 75 pegawai ini nantinya masih akan menunggu keputusan dari Badan Kepegawaian Negara dan juga Kemenpan RB.
Yang menarik dari Mbah Sum, dia fokus dengan setiap tahapan pembuatan batik.
Di mana satu karung berisikan 50 kg gula semut dijual dengan harga Rp450.000.
Tidak hanya berisi sayuran, isian pastel bisa disesuaikan dengan selera orang-orang yang beragam.
Tapi terlalu individual gitu.
Sayangnya, banyak orang tidak memperhatikan jumlah gula yang masuk ke dalam tubuh.
Iya. Lu sebagai pemain Jatim waktu itu masuk ke final, melangkah ke final, itu lu apa mikirnya?
Berarti baru spesifik itu pas akhirnya setelah lulus seleksi, kemudian oh ini si Tera ini cocoknya di sini gitu.
Terakhir, Anda bisa menitipkan kunci rumah Anda kepada tetangga.
Yaitu di Cikini, Jakarta Pusat.
Petani Indonesia amat sangat bergairah untuk nanam jagung.
Ada darat terlalu jauh kalau untuk wilayah Muara Gembong ujung sini.
Nah, beberapa penelitian yang kami lakukan di antaranya adalah kami ingin melihat apakah ada daun ketepeng badak dapat meningkatkan imunitas seseorang.
Dia kan lagi buka bisnis sekarang kan.
Apakah dari Sunda, Jawa kan?
Sehingga memang butuh keahlian khusus.
Kemudian restoran dan rumah makan hanya diperkenankan.
Desain maksimalis dalam sebuah hunian juga dapat menciptakan lingkungan hidup yang damai dan nyaman.
Tanpa harus antri bahan bakar bensin kan.
Misalnya seseorang mengkonsumsi sesuatu.
Bakal ada pembicaraan tentang.
Figur itu sebenarnya apa dalam dunia nyata.
Setiap keputusan yang akan menyangkut pembelian itu harus diaudit oleh BPKP.
Antara baik pemerintah Indonesia maupun dengan pihak pemerintah Arab Saudi dan pihak Masyariq.
Iya, Mas ya. Apa-apa lah, yang penting kan masa NU kan. Nggak apa-apa ya. Ah.
Ya lo kenapa sih nggak bisa prestasi kayak bapaknya gitu gitu.
Ya, pasti ada perubahan tutupan lahan, itu pasti ada dampaknya lah untuk habitat.
Kita, kebiasaan kita di UN.
Saya juga berharap mudah-mudahan tahun ini kedutaan bisa melakukan.
Jadi ketika bicara Anies selalu dikaitkan sama Prabowo, bicara Prabowo selalu dikaitkan sama Anies gitu.
Masalah timnas junior, kalau Loren udah sering banget gitu kan.
Tanah yang tersebar di Jakarta.
Satu koper dimintanya 5 juta.
Karena ternyata Tuhan sudah
Main beasiswa nggak boleh main kan.
Yang kurang mampu mesti mendapatkan intervensi dari pemerintah.
Jadi masalah apa namanya, fuel ini memang salah satu yang sangat critical.
Jadi kapan kira-kira kita bisa nonton film Yuni di layanan streaming ataupun di bioskop?
Peminatnya memang masih segmented banget.
Emang suka rasa apa aja yang dibeli?
Mario Dendi ini memiliki harta sebesar
Nah, data dan angkanya sebetulnya bagaimana sih Pak jika dibandingkan dengan situasi di bulan Ramadan setahun sebelumnya?
Ya akhirnya ya udah saya berhenti main motor.
Saya nggak tahu dan jarang ngecek apa perolehan medali.
Sebenarnya banyak sih, banyak orang-orang yang berjasa di saat itu.
Kondisi rumput, drainase, lama penyerapan air di lapangan, rata lapangan, hingga pantulan bola di lapangan.
Tapi di luar tanggal 6 dan juga tanggal 17.
Hanya digunakan seorang pengemudi dan seorang penumpang.
Tapi menurut gue 5 orang ini lebih layak dibahas.
Presiden Joko Widodo melakukan peletakan batu pertama atau groundbreaking sejumlah infrastruktur perbankan di kawasan Ibu Kota Nusantara, Kalimantan Timur.
Baik Ramzi, Pangeran, dan Mbak Putri ya.
Kini keragaman kuliner khas Nusantara juga menjadi pilihan utama yang ditawarkan.
Bisa memberikan dampak terhadap perekonomian kita.
Membuat saya sejenak merasa berada di negeri tirai bambu.
Kalau langsung dibakar, letak.
Tahun lalu kita ingat bahwa Masjidil Haram di Mekah sama sekali tidak membuka bordernya untuk seluruh umat yang akan ingin melaksanakan ibadah umroh ataupun haji dari luar negeri begitu.
Stunting itu ditangani sejak bayi dalam kandungan, Pak.
Girls on Track itu program dari FIA yang nempel sama Formula E.
Tidak memerlukan izin dari WHO.
Perbincangan dimulai dalam perjalanan ini.
Sekian informasi dalam Flash Week Podcast.
Fahira Shifa yang juga.
Nah, untuk afiliator lain, ini masih terus dilakukan pendalaman dan pengembangan.
Dan jangan apa namanya, tidak hanya di Copenhagen, Mas, tapi juga di kota-kota besar.
Kita memimpikan sesuatu bersama dan kita bisa lihat hasilnya.
Tapi kan saya sehari-hari tukang ojek.
Rata-rata Gen Z dan juga milenials mereka sangat concern dengan Undang-Undang Cipta Kerja.
Itu sama sekali nggak mau dibeli oleh negara-negara.
Oh, berarti 2002, 2003 ya? Oh.
Michael Jordan yang bisa ngasih impact dalam hidup gue.
Baru ada yang laku, kita beli makanan.
Dari anak-anak sendiri, mungkin juga dari PBSI-nya mungkin banyak melakukan pembenahan aja sih kalau menurut saya ya. Karena kan kalau kita kalah pasti kan ada kekurangan. Nah, kekurangan itu yang harus kita cari kan gitu.
Sesuai dengan bahasanya, sesuai dengan anak-anak.
DPR bisa menyatakan setuju atau tidak setuju.
Salah satu yang menarik pada proses pewarnaan biru ini.
Obesitas kini digambarkan sebagai masalah kesehatan terbesar di Australia.
Akhirnya kita bikin satu program, namanya program Pesona Subang.
Sehingga mencantumkan juga ketentuan tentang cemaran-cemaran.
Tapi biasanya sih selalu ada, tiap tahun tuh pasti ada.
Di tahun pertama saya masih belum, karena kan belum lulus kan, nggak boleh.
Kereta api ketika kereta akan mendekat menjadi pegangan mereka untuk bertahan hidup.
Radio Advent Suara Pengharapan.
Ini kita ingin memastikan kembali publik juga.
Yang dipilih untuk melaksanakan apa namanya amalan-amalan itu? Ya.
Jadi kita sharing lesson, saling belajar, saling menguatkan.
Jadi KI banyak sekali kerjasama di universitas di mana pun kita berada.
Pertanyaan Bapak dari fishbowl yang telah.
Berarti kan harus menunggu mereka pulang dulu.
Bu, kalau perkampungan ini dari tahun berapa, Bu?
Kemudian timbul pertanyaan, apakah dari situasi ini.
Namun juga merupakan pengalaman sosial dengan peluang di sekitar Anda.
Dasar atas gaya hidup kita.
It's why, for example, we are investing in upgrading the predictive capacity of the Bureau of Meteorology.
There was a time came.
Taslim juga menyebut dalam beberapa hari pelaksanaan di seluruh Polres di Jawa Timur.
Komite wasitnya ada, komite fair play-nya nggak ada.
Pertanyaan untuk calon presiden nomor urut 3, Bapak Ganjar Pranowo.
Iya, berarti dua kali. Tapi untungnya udah bisa ngasih masuk ke inilah,
Saya udah bilang dia, makanya ditanggapinya juga negatif.
Gue malah ngundang kompetitor untuk mempromosikan brandnya.
Kekurangan gula juga dapat mengakibatkan berat badan kurang dan menimbulkan komplikasi penyakit.
Pola hidup dan pola makan sejak muda agar tidak terkena diabetes.
Padahal udah datang pagi-pagi.
Jadi tidak punya dilema seperti Mas Ganjar atau Pak Mahfud.
Hampir seluruh kementerian, institusi pemerintah, pemerintah daerah, TNI, semuanya terlibat.
Atau di situsnya itu.
Favoritnya adalah Inspirasi Wanita. Terima kasih untuk Sister Lucy ya, ini di Seventh Day Adventist Telipok, Sabah, Malaysia. Terima kasih sudah.
Jadi secara prinsip di jalur itu ketika dia terjadi gempa, maka yang bergerak itu adalah di jalur itu juga.
Oke, yang juga menjadi pertimbangan atau indikatornya adalah tingkat kepatuhan publiknya ya, kepatuhan kesadaran publik ya.
Direktur dari Indonesia Mining Association.
Dengan ketinggian atau kecepatan naik 4.000.
Tadi saya cuma lihat tong sampah itu hanya di dekat-dekat toilet aja.
Karena udah terlalu kebiasa aja, karena dulu gue lebih sering main game di PC.
Iya, mereka sudah 70 tahun ada di 70 juta tahun ada di bumi ini.
Dan berbagai hal-hal.
Belum lagi kalau kemudian meluas sampai ke sebelah utara.
Oh, pantesan mau hidupnya di Salatiga ya?
Baiklah, terima kasih ini Pak Eko sudah mau bergabung bersama kami di Connected Ramadan.
Jika saya adalah pesaing utama Tuhan,
Rans masih fighting sih.
Struktur tulang kepala, kemudian kerusakan di jari-jari.
Sementara itu, untuk memberikan pengamanan kepada pemudik yang melintas di Provinsi Lampung.
Benar, baik dalam ucapan maupun perbuatan.
Nah, kita sedang mencoba untuk tim besar, kita coba kontak langsung.
Jadi kain mereka selama ini kan hanya.
Para desainer Indonesia berlomba-lomba membuat busana berbahan kain tenun Sumba.
Sebagai pundi-pundi utama mata pencarian warga Bali mandek seketika.
Dalam pengertian bahwa yang buka hanya rumah sakit, supermarket.
Masyarakat terbiasa mengonsumsi makanan dan minuman manis sebagai pelengkap dan dipercaya bermanfaat bagi tubuh.
Dan juga sampai pandemi ini berakhir kita bisa main-main ke Copenhagen, ke Denmark.
Memang kita belum sampai di angka itu.
Di dalam agenda persidangan berikutnya.
Kepala Humas PT KAI Daop 8 Lukman Arief mengatakan,
Mengingat inflasi terkait dengan fertilisasi.
Ini dimaksudkan untuk memudahkan kita untuk mendapatkan pertolongan.
Apa maksudnya ini bukan sepenuhnya dokumenter.
Bukan justru malah dibebankan ke universitas.
Dan mungkin ya bisa jadi pilihan lah gitu.
Sudah lebih dari 8.300 orang meninggal hanya di Gaza.
Tapi toleransinya bagaimana, Bu?
Insiden tersebut menandai penculikan massal kedua.
Kerupuknya warnanya cenderung lebih coklat.
Dari sisi kita regulasi soal kripto itu maju mundur.
Apalagi harga juga makin cukup kuat ya.
Jadi yang air yang sebelumnya satu minggu mungkin butuh 2 kubik gitu untuk lahan segini. Gitu.
Jadi kelompok Lampung itu memang pemetik, joki, itu orang Lampung semua.
Kepada para pendeta, kepada profesor teologi.
Dengan sedikit kita rubah dalam segi.
Silahkan itu berikan pilihan tadi.
Jadi di NTB ini pemerintahnya dari provinsi sudah punya keputusan gubernur untuk rencana strategi aksi untuk pelestarian hiu paus.
Habis itu kita siap-siap berangkat keliling Jakarta.
Tapi di segmen ketiga itu emosi sadness-nya tuh gede banget.
SPKLU terdekat lainnya adalah SPKLU KM 379 Jalan Tol Batang Semarang atau tepatnya di daerah Gringsing.
Sudah barang tentu pengendalian impor ini akan berdampak terhadap petani kecil kita.
Kalau misalnya kita hitung ya Mbak Prita, 0,4% per hari.
Ibaratnya dicas lagi lah baterainya.
Pak, ini yang dipanen berapa, Pak, luasnya, Pak? Luasnya sekitar 6.000 meter. Terus hasilnya berapa ini, Pak? Hasilnya sekitar 4 ton. 4 ton. Saat musim kemarau seperti ini, petani memanfaatkan lahannya untuk menanam kacang.
Favorit aku sih pertama ini perkedel kentang.
Polisi masih terus mendalami kasus tewasnya Brigadir Setio Herlambang, pengawal pribadi Kapolda Kalimantan Utara.
Roni Satria, Septya Pradana, Badung, Bali.
Buat Hengki Laka ini semoga cepat lulus, Bo ya.
Cuci tangan rutin, memakai masker ya.
Membangun lebih dari 5.000 pos pelayanan.
Dengan anggota yang nantinya akan dipilih oleh masyarakat.
Mulai dari pengisian kartu kesehatan,
But then when I started SMP, so grade 7 in Canada.
Lantas, bagaimana sih awal mula berjualan sop buah mangkuk melon?
Di Kelurahan Palantikang, Kecamatan Maros Baru, Maros, Sulawesi Selatan.
Misalnya kayak gitu kan. Itu natural aja gitu kan.
Mungkin ada indikasi apakah ini berkaitan dengan penempatan.
Ini bagaimana ya? Kok malah pemerintah
Nggak kayak Bandung biasanya lah gitu.
Sehingga ini menurut saya kombinasi kedua hal ini menyebabkan BUMN karya terutama Waskita ini mengalami problem lah.
Jadi semua orang ini wajib menjaga rumah kita. Gitu.
Siapa yang ngajak ngomong awal tuh yang nyamper? Rujuk, rujuk.
Itu survei kurang lebih 5 bulan lalu.
Gue bilang kalau sengaja bela-belain ke sana buat moto begitu.
Ibu, saya izin wawancara dulu dengan Lili ya.
Nah, di situ sebenarnya ketersediaan cuma sapinya hampir kalau seandainya merata cukup lah.
Kemudian dengan dilanjutkan lagi oleh Pak Anies, kalau saya melihat progresnya sangat signifikan penambahan trotoar.
Tuban, Jawa Timur, petani kacang tanah justru meraup cuan dari melimpahnya hasil panen.
Yang dibutuhin ya, untuk yang pertama itu.
Evakuasi hewan, hingga mengambil ponsel warga yang
Pula yang duduk sambil menulis laporan sidang untuk dikirim ke meja redaksi. Inilah kerja.
Dia tuh posisinya di atasnya Khairul Tanjung.
Inilah mimbar Suara Pengharapan.
Ya, justru di sini nanti peranan PPKM skala mikro, di mana itu hadir di tingkat RT dan RW.
Menurut mereka, menurut kampus itu selaras.
Ada baiknya lakukan konsultasi terlebih dulu kepada ahlinya.
Usianya antara 1 hingga 3,5 tahun.
Bagi Deanda, bermain game di smartphone lebih praktis dibandingkan konsol dan PC.
Jadi pemberian sertifikat oleh Pak Jokowi itu hal biasa aja sebenarnya ya.
Marga dan 1.000 jenis anggrek dari penjuru Indonesia.
Harga per kilogramnya Rp30.000.
Dari situ, dari SMP, gue mulai menekuni basket.
Dan untuk 2 hari rasa-rasanya tidak terlalu rumit ya.
Ini Asosiasi Pengusaha Logistik E-Commerce menolak rencana revisi Permendag nomor 50 tahun 2020 terkait larangan ini.
Merespon positif aturan baru dari pemerintah tersebut meski masing-masing memiliki kebijakan perubahan harga yang berbeda.
Bahas dalam satu suku saja, kalau saya baca dari paket berita sebelumnya ini disebutkan suku Semende ya Pak.
Nah, memang ini harus diklarifikasi ya, klarifikasi.
Taruhlah AI, mungkin dokter saja sudah tidak diperlukan ya.
Nah, apakah medium yang seperti ini bisa dibilang adalah apa?
Dulu kan masih sering ada nobar-nobar tuh di kafe.
Dosa ialah pelanggaran hukum Allah.
Tradisi makan bersama ini dikenal dengan megibung.
Berbicara mengenai siapa saja yang dipanggil.
Ini jangan sampai terlalu encer.
Oke, berarti skala 1 sampai 100, berapa Anda memberi nilai bagi kinerja para wakil menteri yang ada?
Tapi kalau memang nggak bagus ya jangan dipaksakan.
Dan ada yang mungkin untuk gaya hidup atau playing.
Pan tidak akan menggunakan hak angket dan tidak ada urgensinya soal itu.
Kalau dengan Uni Soviet sudah lebih dari itu ya.
Yang menyediakan layanan vaksinasi bagi anak usia 6 hingga 11 tahun.
Makanya kan tadi saya katakan kita tuh jangan alergi mendengar kata perubahan.
Udah bulat, kita cocol dengan kuah egusi sup sampai meresap ya.
Berarti penting dong transportasi laut.
Masih di rumah bareng gue Vincent Manahem dan teman gue Abo Christian. Dan gue Abo Christian.
Soal yang kerja di sana.
Dan kemudian membukakan jalan.
Tapi kalau nanti kedelai internasional dan ini sayangnya.
Potensi terjadinya banjir yang dapat melanda permukiman warga.
Kedai di Jalan Gandapura ini menyajikan pempek, saus cuko, serta bubuk cabai dengan cara di-shake atau dikocok jadi satu dalam sebuah wadah.
That. We can also check people's immunity through a blood test as well.
Maka jemaah tidak dibadal hajikan dan biaya haji akan dikembalikan ke keluarga.
Bagaimana soal kemudahan-kemudahan untuk membuka lapangan kerja, investasi yang masuk itu?
Adalah Gunung Samalas atau kita mengenalnya dengan nama Gunung Rinjani.
Sehingga digital forensik yang kita lakukan juga kita ingin pastikan sumber kebocoran data itu, dugaan-dugaan yang ada.
Keluarga besar almarhum Nofriansyah Yosua Huta Barat mengucap syukur.
Artinya industrinya nggak tumbuh.
Dan di seluruh beberapa regional kita bagi rumah sakit paripurna.
Bareng Lang Laut sempet ya?
Sedangkan antena digitalnya jelas untuk menangkap sinyal digital.
Kalau WNI kan seperti kalau kita lihat budaya atau kebiasaan-kebiasaan di KBRI.
Tadi tetap ya, tetap simulasinya adalah gage, angkutan barang, gage dan tiga lajur.
Kehidupan mereka merupakan kisah perampokan.
Kaderisasi, penjaringan dan penyaringan.
Masih mengandalkan yang namanya gagasan gitu ya.
Ketua Palestinian Culture Organization Malaysia Muslim Imran menegaskan,
Wasit yang terpilih ini semuanya bermasalah. 18 Wasit yang terpilih.
Nah, ini yang pertama menyulitkan bagi konsumen.
Hampir semua urusan bisa diselesaikan lewat layar smartphone.
Shalom saudaraku yang diberkati Tuhan.
Nama masjid ini bisa ditemukan pada mimbar masjid.
Called EV9 for the early stage. The growth fund, Fund 1.
Ya memang dikonsumsi sehari-hari.
Kuda-kuda kuat menjadi fondasi dasar dalam olahraga barongsai.
Teknik teknik dasar dalam bermain golf menjadi hal pertama yang harus dikuasai oleh para pemula.
Kami lihat sementara ini sudah on the track, penyidikan di bawah pengawasan.
Status jadi minjem pelabuhan-pelabuhan lah kira-kira gitu ya.
Tadi juga udah puas Pak makan di Pasar Gede Solo.
Menyasar konsumen kelas menengah ke bawah, harga yang ditawarkan terbilang ramah.
Atas pekerjaan yang dilakukan oleh siapa saja.
Sosok Gundala muncul pertama kali pada tahun 1969 dalam komik berjudul Gundala Putra Petir.
Bergoyang. Belajar dari gempa Cianjur, sudah semestinya warga Jakarta lebih waspada.
Siang ini kami berada di Pasar Atom Surabaya.
Menjadi calon mahasiswi dengan usia yang masih muda.
Kemudian perlu adanya intervensi soal utang BUMN gitu.
Biasanya becak motor banyak dijumpai di kawasan pasar-pasar tradisional di Kota Palembang.
Kalau angka ketersediaan beras untuk konsumsi itu sekitar 114 sampai 115 kg per kapita per tahun.
Ini merupakan salah satu sejarah bagaimana Tiongkok di era ratusan tahun lalu juga sudah menerapkan sistem perdagangan seperti ini.
Jagat dunia maya tak pernah ada matinya.
Karena tidak dapat mendeteksi bau yang bisa menjadi indikasi bahaya.
Aku cari dari yang paling tinggi ranking-nya yang aku tahu lah. Mmm.
Untuk melakukan ritual dan mencari petunjuk.
Ya. Jadi ketika bicara keberpihakan, ya, antara pejalan kaki dan angkutan umum itu nggak bisa dipisah. Ya, betul. Ya.
Dua WNA ini sebelumnya diamankan di dua lokasi berbeda.
Tentu saja seperti yang saya sampaikan, ini akan kita bahas, kita kupas dalam pertemuan-pertemuan kita berikutnya.
tapi waterfall lagi kemampuan untuk jika kita bisa menggelengari tengah setelah merumah dengan lembi
Sultan juga kan dulu bener-bener gak cuman.
Lu sejago-jagonya basket di Indonesia, duitnya mau sampai mana sih?
Kedua, minyak dengan dominan asam minyak jenuh tunggal seperti minyak zaitun.
Gitu ya. Itu urusan orang lain gitu ya.
Memanfaatkan ilmu pengetahuan dan teknologi.
Penggunaan yang ilegal bisa terjadi.
Salah satu klub baru lah Bu ya, bisa dibilang lah ya.
Orang-orang yang merapikan tempat tidur ternyata.
Gimik-gimik apa yang akan disiapkan oleh cawapresnya?
Selamat ya menang Pak, bisa nggak nilai segini?
Sama halnya lah dengan kita nih bangsa Indonesia.
Dan kayak stigma ini bukan olahraga cewek itu lo rasain nggak?
Tak ada satu siswa baru yang bersekolah di sini.
Jadi tergantung kita mau pakai argumen etis atau argumen politis.
Dalam lingkup football family itu ada hukum.
Namun tidak diperbolehkan menjadi komisaris utama.
Seiring berjalannya waktu, jamu ginggang tidak hanya dinikmati oleh warga Jogja.
Alhamdulillah teman-teman yang non-muslim itu selalu juga membantu dalam hal keamanan.
Jam makan siang, jam 12 gitulah.
Seperti pasangan Reza Maulana dan Rafika.
Ya, benar benar, Bo.
Tadi sempat Mbak Tika juga bahas terkait dengan demografinya.
Kampus kita kan lapangannya bagus banget tuh dilihat-lihat kan, gak debuan gitu kan.
Langkah-langkah menuju pernikahan yang kudus.
Yang gak bakal bisa kalian lupain dari Reza?
Itu adalah bentuk manifestasi dari proses belajar dia.
Banyak pelaku industri pertunjukan yang bisa dibilang tidak survive di masa pandemi.
Sebenarnya kalau kita amati bersama dengan kehidupan beragama di sana ini seperti apa?
Dan ketika berjualan jangan berkeliling dengan kecepatan tinggi ya.
Terus kayak rada syok gitu sama.
Boka Sautoro ini adalah sambal lombok.
Ya, jadi kan sebetulnya ada satu warna.
Yang jawabannya masih ini tegas loh, pengen jadi atlet nggak?
Debat yang berlangsung selama 2,5 jam tersebut memang berlangsung sengit.
Selain mempertontonkan aksi keren dari para penampil di udara,
Harusnya idealnya kalau buat atlet menembak.
Dan sebetulnya dengan tugas upacara ini mereka berlatih ya.
Selain itu, biasakan memperhatikan label nutrisi pada kemasan.
Guna memberikan kenyamanan lebih kepada para calon penumpang yang ingin melakukan perjalanan dengan membawa anak-anak.
Cibinong Mall itu masih kurus.
Apa saja usaha yang dilakukan? Singkat saja, Pak.
Sukses terus buat Abang Stok.
Salah satu di antaranya adalah Inggris yang mendesak
Setelah hasil penilaian dari KJPP keluar,
Terus menghangatkan dunia politik di Indonesia.
Jadi jika misalnya ada faktor-faktor lain seperti lingkungan atau mereka ketabrak atau yang bisa mengurangi baik habitat di mana dia hidup atau makanan yang dia bisa dapatkan.
Kalau misalnya bener, lu biasa dipanggil siapa?
To have 10 days paid domestic and family violence leave, to publish the gender pay gap and therefore make those issues transparent, to provide support for feminized.
Itu akan mengalami permintaan rata-rata 25% sampai 75%.
Di sini di Biak ada karang yang luar biasa.
Kemudian juga karena di sini kita udah memasuki musim semi, musim spring.
Baik traffic counting, smart traffic counting tadi untuk menghitung data real time.
Menyelamatkan kaum perempuan yang bekerja di luar negeri.
Betul, dan ini menurut saya adalah.
Tapi presiden justru mengambil langkah jalan pintas ini.
Kemudian dipotong-potong menjadi ukuran kecil.
Dari panas ke ini kan juga kita harus ada.
Sebelum pandemi, produsen telur asin sejak 2006 ini bisa meraup omset sampai 50 juta rupiah per bulan.
181 itu telah terjadi kecelakaan kereta api ya.
Lima ada itu. Tapi sekarang ya cuma ada yang paling lima.
Saya gereja di UPH juga.
Mahal banget, gila. Mahal banget.
Yaitu dengan menggunakan alat virtual reality.
Pak, ini yang menarik lain adalah terkait dengan kepemilikan data.
Oke. Ini kalau misalnya di pasaran, untuk satu pasang landak mini yang sudah dewasa begini, harganya berapa?
Yang naik seiring dengan standar kehidupan.
Dan salah satu isu yang muncul serta menjadi perhatian di dalam perbincangan kami.
Diberi label, lalu dimasukkan ke dalam cold storage.
Memperbaiki kesalahan atau kegagalan.
Karir Prastawa hingga saat ini tak lepas dari peran pemilik Aspac Jakarta,
Khususnya di Ramadan tahun ini, dan apa kira-kira bedanya nuansa Ramadan di tahun ini menurut Ibu?
Panas terik cuaca tidak menjadi halangan bagi para penarik bentor ini.
Gempa yang terjadi beberapa waktu yang lalu memang atas nama Asar itu memang.
Jadi data kita itu yang dengan parameter yang kita sampaikan di sini.
The larger component.
Dan kapan waktu yang tepat bagi Jonathan untuk menjelaskan ini semua ke anak tersayangnya, David?
Gak tahu sih apa bisa compete apa enggak.
Nah, jika ini diterapkan, maka ini akan kontraproduktif.
Iya, bener bener. Pinter kamu, Bo, ya.
Dia suka bikin blog atau vlog gitu tentang sports.
Ya, senang pastinya, tapi saya juga harus terus belajar.
Olahraga untuk ngebakar lemak di satu area.
Kalau nggak dapet badan kayak Koloren.
Tadi ini kita nanya tentang IBL deh.
Terima kasih teman-teman Paskibraka 2023 ya, yang ini menjadi sebuah kebanggaan.
Tapi Cen, kalau kita balik ya mungkin ini cerita ya. Ini kalau Kak Riko kan sebenarnya selain dikenal streetballer juga, tapi kan Kak Riko juga dari SMA udah banyak event-event yang dibuat.
Sekali kirim itu bisa berapa motor? Kalau
Ada juga wisatawan yang memang mereka datang melalui online atau mungkin melalui internet.
Seiring dengan permintaan semakin meningkat.
Ya, itu akan sangat terhubung dengan segmen-segmen penggunanya.
Pembuatan sushinya pun menggunakan wine rice lokal yang di Bali disebut dengan berem.
Jadi tidak harus datang pada fasilitas pelayanan kesehatan yang sama.
Itu bukan pakai daun pisang, tapi pakai daun patat namanya. Nah, ini cuma ada di Bogor katanya ya.
Yaitu peringkat pertama kota paling toleransi di Indonesia.
Tapi faktanya produksi ditargetkan meningkat.
Nah, itu boleh, boleh, boleh itu. Adminnya basketball deh. Boleh, boleh.
Ya, ibarat kalau bis itu supirnya harus serius gitu ya.
Ya, harapannya kami sih ya seperti itu ya, Bu ya.
Melakukan evakuasi berbagai aduan dari masyarakat ramai menghiasi sejumlah lini media.
Ya walaupun kita kemudian mendapatkan windfall sawit ya.
Kalau nembak tuh semakin umur bertambah, semakin tajam nembaknya.
Menyampaikan pesan kehidupan bagi yang pakainya.
Jelas tegas semuanya kan. Betul. Karena.
Ataupun juga membeli hal hal yang memang menjadi keinginan, itu sah sah dan boleh boleh saja.
Penyebabnya sudah jelas gitu.
Lebih senggang juga nggak macet atau bagaimana?
Karena kita tahu bersama bahwa di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat.
Nah, berbicara dengan jalur penyeberangan nih Pak Joko.
Dan tidak bersifat wajib seperti mahar.
Nah, jika Anda baru saja bergabung, Anda bersama SBS Audio Program Bahasa Indonesia.
Yang saya suka ini nih, daun bangun-bangun.
Jadi kayak kita apa ya gampang lah membaurnya gitu.
Rata-rata memang terjadi.
Karena dangkal, maka energi itu sampai di permukaan itu masih sangat kuat.
Dan keamanannya 1 sampai 10 juga 5 lah.
Saya tuh kalau bisa anak-anak saya tuh berkenalan sama teman-temannya.
Saat gue mencoba, gue udah ikut latihan bareng mereka.
Yang anak-anak KU 12.
Untuk punyanya Pak Dery sendiri.
Ia memulai usaha ikan asap pada 2008.
Rangkaian atau step by stepnya ini cukup berbeda, Prof.
Salah satunya lagu karya Irfan Amali yang berjudul Rumah Istimewa.
Jadi 7.30 jumlah tiket yang dijual adalah sebanyak 60 ribuan.
Artinya satu keluarga bisa dengan mudah datang.
Kemudian huruf yang terakhir adalah huruf S.
Fasilitas apa unit kita tempat tinggal.
I would actually love to play basketball here because
Gitu. Ketika menghubungi guru spiritual.
Telah mengenai sasaran pasokan energi, menewaskan beberapa orang dan menyebabkan ribuan orang kehilangan aliran listrik.
Kohesif secara sosial dan inklusif.
Yang ini mohon maaf, tikusnya kalau kandangnya kotor.
Dari Soekarno-Hatta, runway landasan yang mana, rutenya ke mana.
Pengunjung bisa mampir ke Ganara Art.
Dan setelah menendang saya melakukan selebrasi seperti CR7.
Larangan itu dikeluarkan, ada tanggung jawab.
Terus puji Tuhan masuk ke nasional ini.
Terima kasih semuanya, selamat pagi.
Hingga pemandangan yang menakjubkan.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Down and permanently alleviate.
Program orientasi menanamkan nilai-nilai.
Dalam sehari di tempat ini mampu mengolah 600 kg sagu menjadi kerupuk mie kuning mentah.
Pilihan kuliner khas Afrika bisa menjadi pilihan bagi Anda yang ingin merasakan sensasi baru kuliner khas negara lain.
Karena tentu saja law enforcement-nya ini yang paling penting sih kuncinya.
Sehingga keputusan kebijakan itu ada di Bapak Ibu semuanya.
Makanan khas Indonesia seperti di tanah air begitu ya.
It 3 months or a figure.
Setelah dihukum di Football Family, PSSI.
Kalau ternyata wah menjadi atlet profesional itu emang nggak segampang itu.
Iya, Sultan benar-benar nurut banget lah dari dulu sampai sekarang. Benar-benar masih latihan kan sampai sekarang juga.
Itu baiknya dicopot aja supaya nggak makan listrik juga, kalau ada apa-apa lebih aman lah.
Terkait dengan wacana pencabutan visa on arrival bagi turis Rusia dan juga Ukraina.
Mendengar cerita pengunjung, saya pun merasa penasaran.
Ini untuk jadwal sore aja masih banyak gitu yang waiting list untuk bisa bermain di sini gitu.
Jadi minggu pertama tanggal 30 Juni.
Pak, boleh tahu nggak Pak rahasia yang bikin beda bubur warga Buak dengan bubur-bubur yang ada lainnya? Ya.
Saya menganjurkan pengaturannya itu per 2 minggu.
Nah, dari situ aku jadi tertarik buat ngikut.
Dan membual melanggar perintah kesembilan.
Mulai ada acara-acara sendiri dilakukan.
Ada lobster gratang kecombrang.
Menurut sejarahnya dinamakan Pasar Pabean karena dahulunya di tempat ini biaya pajak impor atau kepabeanan dipungut.
Ganja ini dilegalisasi untuk pelayanan kesehatan, untuk kepentingan kesehatan.
Sama teman-teman aja yang mau dibina.
Tapi ada yang puskesmasnya itu mohon maaf ya jelek begitu.
Mereka yang ikut dalam pelatihan yang dilakukan oleh Peace Generation pun.
Nah, kalau di Karawaci itu punya Mr. Iya, iya. Matt.
Mata bahwa berwisata tak melulu memikirkan kesenangan semata. Ada tanggung jawab yang
Karena telah memenuhi standar dari Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
Atau berapa apa Hamin 4 apa Hamin 7, Hamin 7 apa Hamin 5 lah gitulah kurang lebihnya.
Gue ngerasain semua tuh, ketemu Iverson.
Aslinya kain tenun Sumba dikenal dari benang kapas asli. Ya.
Sebenarnya kan Dila kalau misalnya mau berkarir di bidang di non tenis juga. Gitu.
Yang banyak sudah mau roboh.
Masih sangat ramai.
Jadi nggak bisa evaluasi kan. Oh.
Gelar Sixth Man of the Year kembali jadi miliknya, yaitu pada IBL 2016 dan 2018.
Proses mendekat dan meminta petunjuk paritrana atau paranormal.
Saya juga lihat banyak pengamat ekonomi juga mengatakan seolah olah kenaikan upah.
Beras hitam kaya akan serat dan mengandung.
Satu lembar kain batik bisa dikerjakan oleh Mbah Sum selama 5 hari.
Lu pertama kali kan dikontak Aspak waktu itu pas lagi latihan.
Terus kemudian utilitas juga sudah mulai di bawah semua. Jadi ada progres yang menurut saya ini menjadi benchmark baru penataan trotoar di Jakarta dan juga tidak tertutup kemungkinan kota-kota di Indonesia, Mbak.
Menurut pengamatan Mas Ruby, apakah kemudian ini sudah benar langkah yang diambil?
Tugas mengerahkan sejumlah alat berat untuk mengevakuasi tumpukan sampah ini.
Oke, nah dengan banyaknya mungkin bisa dibilang komunitas Muslim begitu di sana cukup banyak.
Kemudian ada beberapa perusahaan yang meliburkan bahkan mulai dari hari Jumat pertengahan.
Dengan krisis ekonomi, perang dan lain sebagainya.
Berarti kan pernah ke daerah Jogja, Magelang situ.
Oke, dan program spesial CNN Indonesia Outlook 2022 akan kembali, tetaplah bersama kami.
Untuk mendukung pemerintah dalam hal ini Dukcapil.
Dan siapa sangka jika pempek makanan khas Palembang ini menduduki peringkat keempat.
Yang bisa ditanam lagi.
Bakso lava jumbo ini ada di Bakso Kang Adeng.
Supaya nanti sampai pada saatnya putusan itu nilainya tidak turun.
Tapi ini dari saran dokter apa gimana nih Pak?
Tapi Kak, kakak sebenarnya emang kesibukannya apa sih Kak selain basket Kak?
Saya ingin sampaikan juga, Pak.
Diversifikasi ke energi yang lebih bersih.
Hal ini karena dikhawatirkan terdapat kandungan gula lain di dalam makanan atau minuman tersebut.
Apakah perusahaan batubara akan berubah atau seperti apa?
Isunya adalah kemudian apakah sekarang butuh, ya butuh jelas gitu loh.
Protokol itu berjalan lah, nggak masalah protokolnya itu loh.
Kemudian juga diberikan mungkin indikasinya kurang tepat dan juga tidak dipantau dengan baik begitu.
roni satria septari pradana jakarta
Namun yang tidak biasa karena mereka menyajikan tiga jenis roti kebab.
Kita sapa, selamat malam. Assalamualaikum, Pak Silly.
Maka peran posyandu, peran dasawisma, peran kelurahan, RT itu menjadi kekuatan yang luar.
Yang berbeda adalah bahwa kali ini.
Baik yang partai politiknya bergabung dalam koalisi Indonesia Maju atau tidak.
Begitu juga dari sisi ekspornya.
Apakah kita bisa toleran, kemudian dinaikkan ke 40 hingga 50.
Sebenarnya kalau beroperasi itu di wilayah mana kalau sekarang?
Walaupun PDIP berkuasa selama 10 tahun, tapi kali ini mereka sebagai challengers.
Kan di dasar apa namanya.
Hentakan kaki juga sesekali diperlukan yang menjadi bagian dalam cerita yang ditampilkan dalam bentuk tarian.
Selama ini TSM sudah ekspor ke beberapa negara, paling banyak selama ini masih ke US, masih ke Amerika.
Misalkan pertumbuhan ekonomi di tahun ini diperkirakan menjadi 7% dari proyeksi bulan Maret 6,5%, dan juga inflasi, indikator inflasi juga ini direvisi ke atas ya, dari sebelumnya 2,2% menjadi 3%.
Ini bukan sengketa tanah biasa.
Kalau apabila yang menggunakan itu anak kecil, anak di bawah umur.
Seperti lengkuas, jahe, dan bawang merah.
Dan yang paling penting adalah pengelolaan lingkungan.
Tapi kebetulan pas Weird Genius kita dapat bonus aja sih.
Diego Basro, Indra Setiawan, Jakarta.
Itu sebagai sebuah ilustrasi tentang kemungkinan adanya sindikat.
Jadi mesti hati-hati, mesti kita main aman supaya jangan sampai keringat terlalu banyak untuk yang setelah sahur.
Minuman dingin kok, kalau ada mah yang rasa jeruk. Lah, lu orang nggak puasa. Baru puasa hari pertama. Lu.
Sehingga saya kira ke depan juga mungkin ide atau gagasan ya.
Jadi anggaran yang dikeluarkan oleh Pemprov DKI ratusan miliar untuk bangun trotoar ini ada tiga.
Hanya dengan merogoh kocek 15.000 hingga Rp25.000.
Kemudian ini sudah mendekati minimum.
Siapa yang akan menjadi negaranya?
Walaupun bisa jadi misalnya diinvestasikan lagi ke tempat lain bisa jadi ada keuntungannya, bisa jadi juga gitu.
Tentu kita harus aktif bergerak.
Resiko penyakit tinggi inilah yang berpotensi memang mengalami kematian di tanah suci gitu.
Kan abis kerja tuh 10 bulan.
Untuk 03 ini memang agak kurang kelihatan.
Dan dari satu sama lain juga bisa saling mengerti.
Berbeda dengan 2 tahun sebelumnya, pada bulan Ramadan tahun ini ada pelonggaran PPKM.
Kalau saran saya tetap ikuti media-media mainstream.
Nah, totalnya adalah 131 hingga tahun 2024 sesuai dengan amanat RPJMN tersebut.
There are many good music stores out there that offer introductory packages, which may include a basic guitar, a case, usually even some means to access an online
Apakah karena bentuk dari teluknya itu sendiri?
Terima kasih, kami sangat senang dengan respon yang sudah diberikan dan mohon didoakan juga agar topik-topik siaran ini tetap menuntun Anda untuk berpusat kepada Kristus.
Bisa disesuaikan dengan budget yang sudah Anda persiapkan.
Pengelola Puncak Mas berharap agar semakin banyak pemudik yang singgah apabila pemerintah tidak melarang mudik Lebaran di tahun 2022 ini.
Pertama, Saudara WR, supervisor tim pemeriksa pajak pada Direktorat Pemeriksaan dan Penagihan pada Direktorat Jenderal Pajak.
Wow, ternyata biaya layanan atau biaya administrasi dan biaya tambahan.
Bener-bener kayak 20 plus poin, terus kayak bener-bener banyak 3 point clutch.
So that's why that makes me nggak capek untuk terus bicara dengan mereka sampai suara saya habis.
CT scan, PET scan, jarang ada di kabupaten.
Selain menjual aneka camilan dan jajanan pasar.
Nah, kalau UVB itu panjang gelombangnya di bawahnya dari UVA.
Dan menunjukkan kepribadian pemilik yang kreatif dan berani.
Akan melakukan penyitaan, akan kita amankan dulu ke Polres.
Tim Ombudsman melihat jalan beraspal baik yang kini telah menjadi milik perusahaan swasta.
Dari 100 sampai 280 nanometer.
Nasib dari warga yang bergantung pada pendapatan harian ini bagaimana, Pak?
Hingga tahun 2029 gitu. Karena kan kita tahu ya.
Akhirnya ya udah dari situ gue mulai menerima.
Hukum persewaan disamakan di seluruh Australia.
Sebenarnya ngelatihnya sama aja lah ya.
Investing out of our sixth fund, which is
Ini tadi salah satu resikonya kita tidak mendapatkan beberapa privilege ya.
Di antara stasiun Haurpugur dengan Cicalengka.
Gue puas lah dengan main gue.
Ya, kalau untuk sekarang sih saya belum punya rencana apa-apa ya, Sen.
Sudah barang tentu dengan stok yang memadai di Bulog ini relatif bagus untuk mengamankan harga di tingkat konsumen.
Pelayanan kesehatan yang dikaitkan dengan cost. Kalau mutu pelayanan kesehatan itu dikaitkan
Nah, itu di sana udah umum sih kalau misalnya itu.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Sydney Leng untuk SBS News.
Satu persatu mereka mulai berjalan di atas bara batu.
Uniknya, menu makanan di sini tidak pasti, selalu berubah-ubah setiap minggu.
Nah, dilihat perkembangannya itu bagaimana?
Di sini semangkuk bakso dikombinasikan dengan jengkol.
Tapi sebenarnya setiap orang.
Kan tadi udah harus pakai sunscreen dan juga di reapply.
Ini udah orangnya bilang sama gue, orang FIBA nya.
Ceiling atapnya yang kemudian.
Gempuran produk impor di toko online diklaim menggerus potensi dan juga pertumbuhan UMKM dalam negeri.
Untuk mempelajari satu jenis program musik Shabara.
Nggak semua, tapi kasus-kasus yang terjadi itu kan banyak kan cewek.
Atau orang medianya tim balap.
Di mana didapati 56% dari generasi Z itu ternyata belum memiliki dana darurat yang memadai.
Bertemu di, bukan mungkin sih, pasti akan bertemu.
Berkomunikasi dengan teman-teman.
Pasti mereka ada keberpihakan ya.
Demen MU sama Rooney dari kelas 4 SD.
Untuk harganya sekitar 28.000 ya Pak ya?
Islam itu menghargai pemeluk-pemeluknya.
Karena kalau dilihat dari rentang waktu terjadinya KIPI itu sudah terlewatkan ya, dan tidak ada gejala ya.
Dan konten-konten serupa semakin bermunculan.
Biasanya pengemasan dilakukan oleh anak-anak Yubelius, Noel, dan Dani.
Mula-mula rahang tuna digoreng dan berlanjut dengan dibakar.
Dia lebih nggak nempel.
Kandungan zat di dalam rumput Fatimah yaitu uterotonika atau zat yang memacu kontraksi otot uterus.
Yang teman aja sebelah kita aja misalnya.
Saudara pendengar, tidak terasa tahun 2023 akan berakhir.
Botox adalah suntikan dari botulinum toksin yang berfungsi untuk merilekskan otot.
WTA 1000 itu ada yang mandatory.
Satgas atau Satpol PP ya.
Ruas tol Cipali total memiliki panjang 116 km yang menghubungkan antara Purwakarta dan Cirebon.
Tetaplah di debat kelima.
Tikus yang pasif bisa menjadi petanda dia sakit.
Kalau misalkan dijual bisa dapat uang.
Selanjutnya tuh lu bakal ada beberapa tim IBL yang udah mulai, katanya udah mulai ngontakin ke lu kan.
Bagaimana trotoar yang terbangun itu belum sepenuhnya terhubung dari transportasi publik.
Setelah bebek kenyang, beri sekam atau jerami untuk menghangatkan kandang.
Agar membuat keputusan untuk berjalan di jalan-Mu.
Bidan ini kan punya pengetahuan medis yang agak lebih cukup dibandingkan dengan tenaga kader yang ada di posyandu.
Jadi memang ada kode-kode tertentu yang hanya orang kesehatan yang tahu gitu ya.
Nanti di atas itu ada kamar-kamarnya nanti.
Ya cuma membuat pengumuman di
Ada yang satu hari transaksi 20 kali.
Permainan dilakukan pada lapangan dengan pembatas seperti net bulu tangkis.
Kita akan lanjutkan kembali, Mbak, saat lagi.
Ia mengatakan saat ini telah terpetakan 115 titik rawan banjir.
Apa yang paling mendesak untuk dicukupi?
Semakin jauh kita dari si pusat galaksi, dari si lubang hitam yang ada di pusat.
Dan banyak video viralnya nih yang tentang gestur-gestur persahabatan lu sama Gofar nih, Kak ya.
Untuk segera memeriksakan, atau dia tersusul oleh adiknya, itu juga harus segera memeriksakan ke dokter.
Logikanya mereka nggak mau dong rugi secara finansial hanya karena kebocoran data.
Saking udah banyaknya.
Ada Bawaslu, ada DKPP, ada Mahkamah Konstitusi.
Itu.
19 ya. Nah, kalau kemudian kita.
Jadi mencari semacam common enemy.
Saya contoh kemarin pihak kami mengundang pihak TikTok ke kantor.
Maka kompor gasnya nggak akan berguna gitu ya.
Lalu apakah diversifikasi pangan yang harapan kita bersama?
Hendak memulai hari sekolah.
Kemudian setelah uji coba tersebut dinyatakan aman, maka tahap kedua selanjutnya akan dilakukan.
Dan konsep-konsep yang kami tawarkan bagaimana meningkatkan kesejahteraan petani itu ada buku kecil yang hasil dari Rembuk Nasional tahun 2017.
Kalau tadi dilihat di gambarnya, ini banyak sekali yang kemudian aktivitasnya menggunakan sampan.
Saat ini, para pengrajin memacu proses produksinya.
Dan selain itu, Rawagede juga cukup terkenal karena menjadi salah satu tempat yang sangat cantik untuk wisata foto.
Dan melaporkannya pada Badan POM sehingga Badan POM bisa segera turun, menelusur.
Sempat jatuh 4 kali.
Silent ya dengan Satria Muda, tapi.
Pas berasa langsung rumput Fatimahnya direndam.
Kalian nanti bisa lihat di Instagram IBL ya.
Kita tunggu nanti kira-kira hasil seperti apa. Hah? Kita tunggu hasilnya.
Namun menurut aku Gen Z juga rawan depresi.
Mungkin sudah banyak juga mereka yang sudah kangen banget sama kampung halaman.
Sebagai kegiatan pelatihan rutin.
Dan ini tidak relevan. Kenapa tidak relevannya?
Kemudian mengancam teman-teman yang lain juga bahwa.
Akan dilakukan di lebih dari 35 hotel yang menyatakan siap mendukung kebijakan karantina.
Nah, setelah itu, setelah semuanya ditemukan, jangan lupa untuk pilih menu simpan, karena kalau Anda nanti lupa pilih menu simpan, tidak tersimpan, harus memulai dari awal lagi gitu.
Kalau dulu tahun lalu kita ingat lockdown ya, pusat perbelanjaan pada tutup, kita nggak boleh makan, dan sebagainya.
Jawa Barat tersohor dengan sebutan Kampung Kerupuk.
Jadi secara filosofi kita melakukan transformasi kesehatan. Itu ada 6 pilar transformasi kesehatan.
Sampai kejuaraan di rumahan juga.
Katakanlah elit gitu ya.
Kita melihat banyak sekali infrastruktur tanah air yang memang dimodalin oleh pemerintah Tiongkok.
Jadi setiap tim belum punya fasilitas yang sama.
Mencintai keluarganya dan lain sebagainya.
Jadi kayak lagi kan.
Masa lebih pikirin bikin korek kan?
Jadi diberi jarak 2 atau 3 jam.
Harus diremas yang kuat seperti ini.
Bagaimana melihat itu di Kalimantan, Bang Ari?
Kejadian di 2014 itu yang.
Saja luar biasa. Ini betul-betul.
Terus kayak hasilnya parah banget.
Jadi sebenarnya kita cari dana untuk bikin Indonesian Night Market itu sendiri gitu.
Tapi kan bagi yang lain mau ada urgensinya.
Ketika saya tidak menghormati orang tua saya dengan cara tertentu.
Kan dia udah bawa pelatihnya setelah menikah sama Mas Heri suaminya. Heeh, suaminya, iya.
Ya, karena pemberitaan di luar sana cenderung memojokkan ya terkait dengan program Fair and Job.
Nah, pertanyaannya, seberapa besar sih ekosistem digital ini bisa berpengaruh pada elektoral kontestan Pilpres?
Dan sebenarnya juga bukan hanya masalah akurasinya cukup bagus, field goal, three point-nya cukup bagus.
Ketan dan santan menggunakan motor roda tiga seperti ini.
Waktu Pak Ganjar 1 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Kira-kira apa sih tim yang oke nih buat dilihat lagi season ini selain yang tadi udah kita
Itu masih bisa kita akomodir.
Sedangkan tikus yang digunakan untuk penelitian minimal berusia 3 bulan atau masuk kategori dewasa.
Yang sudah tentu potensi perikanannya itu sungguh luar biasa.
Pada tanggal 19 Oktober nanti.
Data-data menunjukkan bahwa tingkat partisipasi masyarakat
Miliar US dollar itu adalah satu rekor yang belum pernah tercapai sebelumnya.
Jadi rumah maksimalis itu akan terisi penuh dengan kehidupan dan mungkin sejarah kita gitu.
Akan bertugas nanti sore.
Untuk menukarkan uang baru pecahan 75.000.
Pengundiannya gimana kok pas lagi kamar itu?
Saya baru ketemu besok dengan Polda Jawa Tengah, nanti apa yang diperlukan akan kita siapkan juga.
Pada masa kejayaannya, seluruh warga di kawasan Kabanaran ini mengolah dan memproduksi limbah ban bekas menjadi beragam kerajinan.
Gelombang kedua COVID-19, yakni India.
Ini kita bicara soal pertumbuhan ekonomi kuartal ketiga, menarik bahwa Kementerian Keuangan memproyeksikan outlook pertumbuhan ekonomi kuartal 3 itu ada 3,7 sampai 4,3% begitu.
Terakhir Mas Reza, singkat saja, apakah sudah bisa rasanya kita dicap sebagai darurat perundungan?
Larangan-larangan penggunaan uang dalam buket.
Karena ada kemudahan itu tidak bisa kita pungkiri dalam kasus atau dalam case penyewaan motor.
Namun penegakan hukum yang tegas harus dilakukan.
Mungkin hanya sekedar, oh sekarang nggak bisa tidur ya.
Fungsi tangga tersebut adalah untuk melangkah satu demi satu ke atas.
Berikut ini sebuah laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Yumi Oba.
Apakah karena ada overfishing di situ atau kebanyakan tambak atau kurang ininya mangrove-nya?
Dan pada titik etika ini.
Ya memang dia akan bisa menopang.
Ku tahu hidup ini.
Sejumlah pengunjung mengaku cocok dengan rasa bumbu yang digunakan di tempat ini.
Iya, biarin aja sebenarnya.
Dulu kaca ini. Kaca. Ya. Fungsinya apa ini, Pak? Kaca, ya, kaca. Ini kaca tapi.
Membantu karier Pak Dery.
Walaupun dengan intensitas yang rendah atau low impact.
Kira-kira teman media sendiri seperti apa tanggapannya?
Sementara dari sisi pengeluaran, konsumsi rumah tangga juga menjadi sumber pertumbuhan tertinggi.
Warga mengaku serangan kawanan monyet yang terjadi hampir setiap hari ini sudah sangat meresahkan.
Kalau enggak nanti health kit-nya kita itu bisa tanjuang, itu kayak error gitu, nggak bisa dipakai buat mana-mana gitu.
Tapi tetap aja harus di touch up lagi gitu.
Makanya kan kalau saya cari investasi kan yang aman gitu. Salah satunya ya mungkin menurut saya ini, GOR ini.
Jika ada dalam kondisi darurat.
Jadi harapannya kami bisa jadi inspirasi lah banyak anak-anak Bangka yang lain juga yang bisa berkompetisi di liga profesional Indonesia.
Dengan PT Kereta Api Indonesia, PT Kereta Komuter Indonesia, Ya, sedikit banyak kita akan
Pembeli bisa meminta digoreng matang atau digoreng setengah matang untuk dijadikan oleh-oleh.
Beberapa berita baik datang dari anak-anak bangsa pertama.
Dokter spesialis paru Erlang Samudro mengatakan zat kimia apa pun tetap memiliki efek bahaya bagi
Kemudinya ada relatif di tengah.
Kalau sekarang enggak, gue pengen nyobain balapan-balapan lain yang lucu-lucu gitu.
Aku pengen jadi pembalap, Kak, pengen jadi pembalap, Kak, gitu.
Ingin kami mengerti atau kami.
Dan maka itu pengawasan menjadi.
Bila kau rasakan berkat doamu.
Dan merupakan halaman terdepan Indonesia di Samudra Pasifik.
Larissa Radia, Muhammad Wahyudi, Jakarta.
Setelah kasus tahunan Eropa melonjak.
Yang utamanya harus tetap dari makanan dengan gizi seimbang.
Salah satu hal yang ditunggu-tunggu juga oleh
Meski dinilai rendah, Prabowo mengaku tak ambil pusing dengan penilaian Anies.
Karena benturan dengan agenda-agenda sebelumnya.
Tapi ya semoga bisa memberikan performa yang terbaik ya.
Dan ini terbarukan. Tanam sekarang, tahun depan panen. 2 tahun lagi panen terus.
Mungkin karena main juga kali ya? Iya.
Di tempat Anda tidur dan kecenderungan tidur Anda sepanjang malam.
Presiden Joko Widodo ada kunjungan kerja ke Filipina.
Dengan penekanan signifikan pada berbagai makanan.
Untuk menyatakan pada diri bahwa perilaku kekerasan apa pun bentuk, baik itu verbal maupun fisik.
Ya mau gak mau Vincent jadi backupnya Prosper.
Kepada para siswa yang dilatihnya untuk tetap semangat.
Dalam hari Forum Sabtu itu. Hari Sabtu itu.
Terutama terkait dengan bagaimana pembiayaan.
Kurang lebih 63 km.
Terkait dengan laporan kekerasan pada perempuan dan anak.
Di kita harganya cuma 20.000.
Tidak ada hubungannya sama legalitas konstitusional.
dan juga dengan kekuatan letusan lebih dasar dari gunung gunung yang terdapat di indonesia
Dari tahun zaman dia rookie, tahun 84 sampai sekarang, sampai terakhir tahun 98.
Kita membeli sendiri. Jadi kalau untuk bicara masalah rasa, kita.
Ya menurut gue mengesampingkan Lakers sih karena ya apa ya, ada dua player dengan.
Itu juga kita sama. Jadi Women in Motorsports ini sama FIA bikin itu.
DPRD Provinsi Jabar 13, Dapil Jabar 13 turun ratusan dan kami jumpa ini di ribuan TPS.
Kenapa TikTok itu menjadi salah satu platform yang paling disukai oleh kandidat, tidak hanya di Indonesia.
Namun juga ada orang-orang Arab yang ada di tanah Israel.
Perpaduan ini begitu mantap dan membuat siang menjadi lebih bersemangat.
Semuanya mirip dengan karakter film terkenal seperti Star Wars, The Simpsons, Toy Story, Ultraman,
1.000 dosen, dan 15.000 mahasiswa lewat berbagai program yang dijalankan.
Tapi kita punya ide-ide baru yang perlu disampaikan.
Banyak sekali, oh, karena bahan-bahan organik tersebut masih membawa amonia.
Tapi bagi mereka yang kontra ini menunjukkan bahwa MK itu acuh.
Yosua Jojo siap bermain di liga profesional 4-5 tahun ke depan?
Dan itu tidak cocok kalau misalnya untuk kepentingan medis.
Di sini itu tidak terwujud.
Perempuan diletakkan sejajar dengan laki-laki.
Kandungan gula dalam kudapan yang banyak dikonsumsi masyarakat.
Tuh apa Cen? Yang di daerah Tangerang tuh deket.
Kemudian mengambil keputusan untuk mundur gitu.
Kelenturan tubuh kita menyesuaikan, dia bisa menyesuaikan dengan lekuk tubuh kita pada saat kita tidur.
Ini ya, maksudnya harus satu visi gitu. Kita.
Segala hal yang terjadi.
Terbang selama kurang lebih 4 menit sambil menikmati keindahan alam Sumedang membuat saya benar-benar terkesima.
Karena kan secara ya Pak, anak-anak pada umumnya pasti suka manis-manis.
Menyebutkan pentingnya kegiatan anak-anak dalam dunia seni rupa, khususnya untuk menstimulus kreativitas.
Iya, karena tadi kita sampaikan kita kaget ternyata target produksi hampir 1 miliar gitu ya. 900.
Jujur awalnya saya kaget ya Kak, soalnya proses pembelajaran di sini kan serba teknologi ya.
Jadi DK itu adalah motor utama.
Orang judi asli aja kayaknya.
Inilah hidup kedua baterai kendaraan listrik.
As you say, 290,000 Australian.
Tepat sekali, Kak Tia, iya. Ini selalu.
Jadi ini sebetulnya sejak tahun lalu ya.
Nah, dalam proses panen biasanya tidak berlangsung selama sehari.
Nah, dari situ kita dapat rasanya, kaldunya, dan di situ pun kita campurkan dengan beras ketan.
Jadi tidak ada hal-hal yang sifatnya personality itu tidak.
Terus misalnya lo lulusan komunikasi.
Bersemedi di tempat-tempat tertentu.
Tuhan ingin kita berbicara kebenaran.
Ini pengalaman kemarin sebelum berangkat ke Asian Games.
Jadi untuk faktor keselamatan juga tidak ada.
Banyak. Makanya ya kalau menurut saya aku berpatokan itu.
Kita tunggu berapa besar dana APBN yang akan diambil oleh pemerintah.
Mereka bilang bahwa menarik banget gitu ya.
Jerami ini nantinya akan menutupi seluruh bagian tungku pembakaran cobek.
Kenapa di PT lebih enak, lebih apa di?
Yang diperkirakan akan mengeluarkan keputusan akhir dalam beberapa bulan mendatang.
Kemudian kemarin Sulawesi Selatan itu kelihatan.
Sibuk mencari panggung juga.
Kenapa? Karena perhiasan emas itu bisa dikategorikan sebagai pembelanjaan.
Sampai akhirnya keceblos tuh ya menembak sampai sekarang tuh ya.
Surya berkisah awalnya dia hanya membuka toko hewan dan hotel hewan untuk anjing dan kucing.
Ketika nanti harga pangan dunia turun lalu pemerintah membiarkan saja seperti itu.
Namun bagaimana ya jika ke tempat yang membuat kita mengingat masa patah hati?
Yang ketika serangan kemarin itu.
Jadi dari awalnya itu draft dari Brazil juga yang termasuk.
Yang tertata rapi di Kampung Praijing.
Pak Presiden ingin menunjukkan ke masyarakat bahwa stok Bulog ini cukup.
Jadi kan orang ini hiu atau paus gitu kan.
I emphasize the importance of full accountability and transparency.
Ada pula es kopi susu aren yang terasa menyegarkan.
Iya, dan umur, Mas, dan umur.
Ya, pertama-tama terima kasih kepada CNN Indonesia.
Cuman yang pas pertama masuk Liga Mahasiswa nggak ada.
Nggak ada yang sampai nekunin serius itu nggak ada. Ya, ya, ya.
Jadi Ukraina memang mengizinkan Rusia.
Tapi temen-temen kalau ngelihat misalkan foto-foto pemain basket nih yang ada di Kejurnas, Kejurwil, divisi 1, klub-klub, tanding antara klub lah.
Setelah mengerahkan seluruh tenaga, akhirnya saya bisa memotong dan membentuk limbah ban menjadi bahan untuk diolah menjadi tempat sampah.
Tapi kalau sampai salah beli gitu loh.
Gue berusaha mencerna pertanyaan lo soalnya lo nge-lag tadi.
Yang menyatakan sesat itu siapa? Katakan umpamanya yang tadi lembaga disebut.
Diawali dengan war, tarian tradisional Biak yang diiringi lagu-lagu.
Jadi kayak gimana gitu.

Bisa juga loh startup itu berbasis komunitas dan berbasis spesies atau berbasis ekosistem.
ACL adalah singkatan dari anterior cruciate ligament yang terletak di bagian lutut.
Kalau saya masalah gaya hidup ya tetap Salatiga.
Tapi kamu statusnya PNS juga sekarang atau gimana?
Juta ton itu kapasitas terpasang.
Kalau sebelumnya kan dilematis sekali, Puspa.
Nah, pertanyaan selanjutnya, kalau di Indonesia, wadahnya tuh ada nggak sih untuk yang masih menjajaki karir di dunia balap nih? Hmm.
People back in employment and being really great.
Saya menyaksikan berbagai kelompok orang.
Dan kalau misalnya boleh, kira-kira gimana ya seharusnya?
Jadi dari BEM Ubaya nantinya akan mendatangkan KPU.
Salah satunya digunakan sebagai pemanis alami dalam oatmeal atau bubur gandum.
Kalau Imlek nih kumpul semua.
Menyoroti terjadinya kecurangan pemilu legislatif di sejumlah daerah yang merugikan Partai Buruh.
Kemudian juga ditambah alfa yang dikalikan dengan pertumbuhan.

Namun hingga saat ini hanya ada sedikit yang terdeteksi.
Pertanian dan cadangan air baku, dan di situ kan dekat pemukiman. Nah, kalau lahannya dipakai untuk rute atau lintasan kereta cepat.
Saya akan berbincang malam hari ini dengan pelaksana fungsi Pensosbud KBRI Doha, Ali Murtado, saat ini berada di Qatar.
Di Yogyakarta, sayur bobor yang biasa dimasak menggunakan daun bayam kini juga bisa dinikmati sebagai sayur bobor kelor.
Kalau ini baik kan nggak menjadi kekhawatiran.
Mereka punya track record yang bagus gitu ya.
Jadi sebenarnya kalau di Teluk Saleh ini hampir sepanjang tahun bisa lihat hiu paus.
Bagi sebagian pemburu takjil, Kampung Ramadan ini seakan wajib dikunjungi setiap tahun.
Mengingat pemerintah sepertinya sudah menggebu-gebu dengan salah satunya melakukan studi terkait dengan rencana pembangunan kereta cepat Jakarta-Surabaya ini, Pak.
Atau SDCI Sony Susmana menyatakan.
Ya, peduli dia sama pemainnya. Benar yang Abu bilang tuh.
Selamat sebelumnya sudah meraih penghargaan di Toronto.
Selain sebagai doa dan harapan, hantaran atau seserahan juga sering diartikan sebagai simbol calon pengantin pria telah mampu memberi nafkah.
Sangat melanggar karena kita harus ingat kita memutus atas sebuah uji sosial.
Ini memang sudah yang gangguan jiwa berat.
Dengan arsitektur kesehatan yang lebih luas di masa yang akan datang.
Namun, seiring bertambahnya populasi, Liz Ritchie dari RAI mengatakan dibutuhkan juga lebih banyak infrastruktur. We need more houses. We need more mixed dwelling in our houses. So we
Menginap di hotel, menuju objek-objek pariwisata, itulah yang kami lakukan sebagai biro perjalanan wisata.
Ada kapal selam tenggelam, ada kemudian apa?
Tidak ada sosialisasi mengenai gajinya akan didapat berapa.
Who are cooking at home, what we like to encourage is this experimentation with the different natives.
Sekitar ya 42,3 mg per hari lah.
Sebenarnya bisa berbagai macam cara, cuma kalau misalnya
Bener-bener panggilan pertama lo ya? Bener-bener panggilan.
Tapi kalau udah mulai dirasa gatel, ya bisa lebih cepat, bisa 2 bulan atau 3 bulan.
Kepada Kementerian Agama terkait dengan pelayanan tersebut.
Iya, betul. Kita bisa ngeliat rumah-rumah adat juga di sini.
Ketersediaan bahan pangan lokal dapat mengurangi ketergantungan kepada produk impor dan stok.
Kalau kita ada yang unggul, ada yang kelihatan, ya kita tentu akan ungkap itu sebagai bagian bentuk prestasi mereka.
Terkait dengan apa ya, uang yang telah mereka investasikan begitu?
Sehingga di situ bisa dimasukkan unsur unsur pangan lokal.
Karl Malone kan ada yang cerita gitu, Ceng.
Juga mengundang profesor-profesor untuk mengajar di kita.
Tak hanya itu, dengan masuknya program makan siang gratis ke RAPBN 2022.
Bukan, PDI, PKS, Nasdem, sama dengan PKB untuk melakukan angket.
Yang sudah diperbolehkan untuk melaksanakan ibadah umroh.
Masih harus bekerja keras ya.
Karena kan kita kayak udah ngasih semua, tapi kayak wah ternyata cuma gini ya.
Bapak Ibu bisa membayangkan 47%.
Tetapi kalau menggunakan kumur-kumur atau saliva, air liur.
Ternyata anak yang KU KU tuh yang kayak kecil gitu.
Di balik kelezatan setiap sajian menu Lebaran,
Untuk lagu-lagu pilihan dan saat ini kami akan memutarkannya.
Jadi kalau di daerah Borobudur, kawasan Sungai Progo itu.
Dan posisi gue pada saat itu gue pikir,
Begitu masuk pasar ini, pandangan saya langsung tertuju pada sebuah kedai kaki lima yang nampak tak pernah sepi.
Dan saya baru mulai.
Menurut pihak oposisi, Anne Ruston, hal ini merupakan masalah.
Gue kelipatan yang paling banyak di saat gue ikut Jaklot sih.
Keluar sebuah peraturan khusus tentang pencegahan dan penindakan kekerasan, termasuk perundungan.
Penyedia layanan yang oleh pemerintah Arab Saudi memang ditunjuk pihak swasta mereka.
Kalau untuk tracingnya tentu yang dimasukkan ke dalam sistem itu bisa di tracing.
Saya berharap bahwa TNI bisa menunjukkan kinerja yang lebih positif.
Ini terus dan yang antri ini banyak hanya mengatur di mana lahan yang sudah clear and clean.
Kalimantan Tengah, Kalimantan Barat.
DBL All Star berangkat sana, pas balik.
Dia tuh suka kan, dia adalah mobil-mobil ininya dia gitu.
Orang kan mencari itu experiential.
Sekarang mereka sudah selesai, kita dimarah-marahin.
Soalnya menurut gue kayak gitu tuh penting.

Karena dia bisa melihat peluang itu gitu.
Bagaimana tradisi perayaan Seollal atau Tahun Baru Korea? Bergabung malam hari ini Afriadi, dosen program studi Bahasa dan Kebudayaan Korea UI.
Karena ini merupakan prioritas presiden baru dan bukan prioritas presiden lama.
Biji kapas itu dari kotoran-kotoran.
Ya, jadi sesuai dengan rekomendasi dari Pos Pantau Gunung Semeru.
dan kita harapin sih di kedepannya ini lebih banyak support dari indonesia
Namun menurut Ketua RT setempat, hanya 30 rumah yang memiliki akses ke pipa air bersih Pamjaya.
Jadi saya kira usul Pak Anies baik juga mengundang profesor ke Indonesia.
Bahkan kebutuhan makan harian beras juga impor.
Bagaimana? Mau langsung tancap gas ke Sukamakmur?
Butuh edukasi simultan untuk melindungi hiu paus dari ancaman kepunahan.
Iya, berarti kan gue berhasil mendatangkan 40% market baru.
Jadi mungkin ada, tetapi tidak memadai.
Dengan cohort system tuh untuk ngelihat kira-kira anak-anak ini kayak apa nih ngelihatnya.
Kemudian juga ada yang struggling ya.
Langsunglah diinstruksikan untuk PSBB gitu kan ya.
Kota kecil, pulau kecil, tapi harapannya bisa kasih bibit-bibit yang baru untuk basket Indonesia.
Tapi mereka menunda untuk PTM terbatas.
Curah hujan minim selama musim kemarau berdampak positif terhadap pertumbuhan kacang tanah.
Setengah sampai 15 meter satu sisi.
Jadi, aturannya lagi nih.
Nah, dan kalau yang lain-lain juga ada yang menarik, misalnya MK Keranjang Sampah, ini kan menarik nih.
Tapi gue kurang suka sih sama si ini ya, si Cade Cunningham itu menurut gue terlalu di booming boomingin sama media NBA ya.
Mendapat apresiasi dari banyak pihak.
Kegiatan keagamaannya tidak masalah.
Di ruas-ruas masing-masing. Memang yang paling parah adalah kilometer 47 sampai 66 pada saat balik.
Pempek yang digoreng kemudian dipotong-potong, masukkan bumbu, lalu dikocok.
Baiklah, selamat pagi waktu Kazakhstan.
Oke, strategi yang pertama adalah memahami berapa banyak THR yang kita terima.
Jadi sudah sangat emosional dan mudah-mudahan.
Oke, dari 30% ini saya akan ambil nih sebagian untuk bayar kontrakan rumah saya.
Kemudian harga di tingkat usaha tani jatuh.
Baik melalui telepon dan SMS, juga surat dan email, Facebook, serta WhatsApp, dan jejaring sosial lainnya.
Waskita Karya dan Wijaya Karya mencatatkan kinerja rugi pada semester pertama.
Dan apa yang harus dibenarkan.
Pelayanan kesehatan, tapi juga perlu ada bagaimana.
Gula yang dikonsumsinya sehari-hari hanya berasal dari buah-buahan.
Tahun lalu di Universitas Melbourne.
Kini hadirkan wajah baru dengan kawasan zona bebas emisi. Berarti kendaraan bermotor hanya
Untuk mangkal di salah satu masjid di Kelurahan Cibuluh.
Kadang memang mobilitas yang paling tinggi turun itu kan waktu PPKM darurat ya.
Kalau penegak hukumnya memiliki sensitivitas terkait perlindungan pada perempuan dan anak.
Untuk bisa mengatasi dan mengantisipasi.
40 M, untuk bupati gubernur sampai 2 triliun.
Nggak basket yang cuman hobi gitu.
Masih perlu, sangat perlu ditingkatkan.
Kemudian juga memang Reinhardt, kami sempat mewawancarai psikolog, yaitu peneliti psikolog sosial.
Jadi harus kita pisahkan untuk diberikan perawatan khusus di kandang sendiri.
Sementara kesenian yang bertahan dan menjadi ciri khas Dusun Kecicang Islam adalah seni rudat.
Makanya sampai sekarang pun masih ada pangsanya.
Kokris itu, aku ingat sampai sekarang aku kalah paling cuma sekali. Tapi cerita dong di Rio.
Oke, ini kata ibunya udah terlalu lama ya.
Mendukung aspek-aspek kehidupannya, bahkan membangun peradaban.
Berdasarkan data Ikatan Dokter Anak Indonesia, jumlah anak dengan diabetes naik 70 kali lipat.
Dan jangan sampai data itu keluar. Data itu keluar karena itu kekayaan.
Memang benar ingin masuk menjadi pegawai.
Tinggalnya di sana walaupun ketika
Daripada membiarkan selimut tidak terlipat ketika dia bangun.
Terus kemudian menjaga protokol kesehatan.
Jadi kalau kalah sekarang aku besok latihan lagi, gimana kejar lagi caranya.
Dan sudah masuk ke kancah internasional.
Dan di situ kita bisa membawa economic multiplier effect-nya sampai dengan 6 kali.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Rayana Bosch untuk SBS News.
Yang Jakarta udah datang dari hari Rabu.
Ya mudah-mudahan dengan nanti kita bikin klub.
Kita lihat tuh cuman kayak begitu aja, coba di setiap sisi itu ada tong sampah gitu loh.
Kalian ya kayak orang pacaran aja di lapangan.
Dan dia bertemu dengan seorang yang berada di sana.
Terus selanjutnya kami berharap bisa berkolaborasi lebih banyak dengan pihak-pihak kreatif lainnya.
Ya, berbekal KTP elektronik yang lama dan fotokopi kartu keluarga, saya pun menyambangi Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Disdukcapil Kota Bekasi.
Itu yang mungkin membuat orang per orang agak relatif hati hati kalau mau melangkah ke arah situ.
Rest area yang terletak sebelum pintu keluar Bawen ini diharapkan dapat mengurangi penumpukan kendaraan di rest area 429A Ungaran.
Itu dikasih sedang dirancang revisi Undang-Undang IKN-nya itu.
Dulu puskesmas adalah tempat berobat, sekarang kita arahkan sebagai unit kesehatan masyarakat.
Kita sebut buah langka karena memang ketersediaan produknya sudah di pasar sudah nggak ada.
Saya pun mencari jejaknya di wisata alam berikutnya, yaitu di Taman Batu Belimbing.
Dengan proses masak di atas tungku seperti ini.
Kondisi cuacanya cukup ekstrim, Mbak, di masa-masa tersebut.
Kemudian hipnoterapi juga kita kasih hiburan-hiburan sedikit.
Untuk memiliki pemahaman yang lebih dalam tentang engkau dan karaktermu.
Joyo. Itu adalah seorang tabib Purwopakualaman.
Bisa jadi itu hanya ujian apakah kita pantas mendapatkan cinta sejati.
Jangan sampai jadi seperti pada waktu itu kita membeli pesawat Hawk misalnya dari Inggris.
Mereka menyaring air laut bisa sampai 2000 liter setiap harinya.
Kemudian juga kita mempunyai beberapa.
Hari ini kita akan melihat beberapa prinsip kehidupan luar biasa.
Sentra UKM, pedagang kaki lima, dan mal sudah dibuka untuk umum.
Habis itu turun lagi, jadi kayak masih belum stabil. Kayak kemarin itu sempat turun ya untuk di sekitar 32 mungkin. Tapi hari ini udah naik lagi di 39.
Objek wisata yang dibangun di kawasan bekas tambang timah ini berjarak 80 km dari pusat kota Pangkal Pinang.
Atau DPD itu juga banyak sekali memikat dari para pemilih begitu ya.
Kan kalau rookie nya asalnya banyaknya dari Bali ya.
Halo, selamat pagi Nindya. Bagaimanakah kesibukan di stasiun LRT Harjamukti dan bagaimana pengaturan penumpang baik di dalam stasiun maupun di dalam LRT sendiri?
Baik, tapi kalau dari segi kostum yang digunakan masing-masing capres.
Baru boleh untuk umum.
Rabbits haven't been great for Australia.
Dosen, pimpinan universitas bekerja pada pendidikannya, pengajarannya, penelitiannya, pengabdian masyarakat.
Sejak 1 Januari hingga 11 November 2021.
Kalau kita lihat harga-harga variable cost dari beberapa variable untuk terbentuknya harga beras.
Seperti apa penyimpangan yang diutarakan tim investigasi?
Ya berarti kita lewatin lagi karena nggak bisa dicongkel.
Sebenarnya itu lebih efektif atau jangan-jangan ketika perut kosong menjelang maghrib itu lebih efektif untuk membakar lemak, dok?
Pita tak berhenti membantu warga Baduy.
Jadi bisa dikatakan seluruh rumah sakit di kabupaten itu sudah memiliki.
Ada ekses-ekses yang pasti akan muncul begitu.
Lah. Kita masih nguri-nguri budaya Jawa.
Ketekunan dan ketelatenan Mbah Sum tersebut layak dicontoh oleh semua kalangan.
Nah, bagi yang kembali yang punya akan ke sini misalnya untuk tidak dalam tujuan tadi tertentu.
Penggunaan ponsel secara berlebihan akan menyebabkan baterai menjadi lebih cepat panas.
Dan juga kemacetan juga tidak harus panjang begitu ya Pak.
Saya kira sepanjang musim panen ini masih berlangsung dan bahan baku bisa kita peroleh.
Namun diperkirakan hanya 5 hingga 10% yang akan mengalami stres pasca trauma.
Heeh. Itu barengan sama Asian Games.
Beberapa mitos yang beredar di antaranya, katarak bisa dicegah dengan obat tetes mata.
Sebelumnya juga ada kasus salah satu anak harimau Benggala milik Ashlat Ahmad mati pada 24 Juli 2023 lalu.
Namun terdamparnya ikan-ikan ini dalam waktu 12 bulan.
Dan meyakinkan pemerintah negara negara bagian dan teritori.
Dapat banyak pelajaran banget sih, Bu, apalagi.
Orang dengan mudah mengembalikan kepada Prof Mahfud, berarti Anda sedang menunjuk diri sendiri.
Mengatur lalu lintas di sekitar kantor pos.
Salam kasih dan sejahtera, Tuhan memberkati.
Lebih cepat daripada posisi 5 lawan gitu.
Lebih lanjut, Tauhid Ahmad dari Indef juga menilai.
Dan dilekatkan di bagian mihrab imam di Masjid Namira ini.
Sudah termasuk 4 mangkuk kuah kaldu bakso.
Seperti jenis rem dan teknik pengereman yang harus dilakukan.

Gue tiap hari ngecekin email, tiap berapa jam gue ngecek email.
Buah melon utuh dibentuk menyerupai mangkuk cantik, kemudian isian melon yang dikeruk dimasukkan ke dalam mangkuk dengan buah-buahan lain.
There is a School of Rock that's just a community association. Sometimes.
Yang kedua kita akan memasukkan kedelai.
Karena memang UMP tahun 2024 ini kenaikannya tidak banyak berubah.
Ia tidak akan membiarkan rumahnya dibongkar.
Mulai padat, bisa langsung dieksekusi.
Jadi ini yang kadang-kadang juga kita ingin menunjukkan ke beberapa negara yang mungkin belum pernah ke Indonesia.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Ketua Umum Ikatan Pedagang Pasar Indonesia, Abdullah Mansuri.
Mereka terlibat, seperti Chris Russell, akan memberikan persetujuan akhir.
Lulus kuliah kayaknya deh.
Di tempat dengan luas 2000 meter persegi.
Ya, yang pasti adalah adanya varian Delta ini kan kita sudah temukan dari
Salah satunya transformasi layanan primer.
Awalnya, gua ini merupakan terowongan sepanjang 144 meter dengan lebar 1,8 meter.
Sebenarnya nggak usah terima lah tuan rumah.
Yang masuk ke Australia berdasarkan.
Dan menganugerahi Peace Gen penghargaan pada tahun 2020.
Untuk pengulangan lagi seperti itu.
Jadi sangat sangat worth it sekali sih.
Puskesmas ini telah memvaksinasi sekitar 100 anak.
Rumah Batik Serasan merupakan salah satu rumah produksi batik khas Muara Enim yang lahir di tengah pandemi COVID-19.
Ya, seperti itu juga ini ya, kalau dari kita sendiri nih, kalau misalnya sudah itu panitia begitu.
Tersangka ini harus dilihat perbuatan itu apa.
Tapi menurut gue karena masih baru berapa kali sih Max menang?
Tapi sekali lagi yang tadi saya sampaikan di awal.
Kalau bicara soal yang UV tadi kan ada indeksnya nih.
Sehingga bonus demografi ke depan gitu, generasi ke depan itu.
Itu aja kalau 50 55 itu yang isi 20.
Program kerjanya, kesiapan mental, hingga permodalan.
Jadi cerita awalnya itu saya dihubungin sama Budi.
Pasca penolakan warga, kini jalan yang pernah ditutup telah dibuka kembali.
Jadi mencari petunjuk itu enaknya emang jam.
Rendangnya itu enak, terus bumbunya.
Berarti total kalau SM tuh berarti total sebulan pas atau kurang lebih tuh kok SM?
Lu tanya ke gue, kalau gue sih kurang setuju untuk yang link-link ilegal itu.
Dan tantangan ke depan, lagi-lagi praktik itu akan semakin terbatas.
Terima kasih sudah mengangkat hal ini untuk kita semua.
Sangat dekat tuh jaraknya benar-benar dekat yang membuat dia bisa ketarik.
Ini pun dihargai mulai dari Rp125.000.
Lalu kemudian dia tiba-tiba mengambil senjatanya ataupun tembakannya.
Ada nama-nama yang tidak dipanggil.
Alamat lengkapnya Anda bisa dapatkan di akhir dari program Radio Advent Suara Pengharapan.
Dilihat dari berbagai macam perspektif.
Salah satunya pembatasan angkutan berat mulai tanggal 5 hingga 16 April.
Jika ingin rasa sedang, 10 hari saja cukup.
Nanti juga kita bakal mantau terus.
Dengan pendekatan film yang lebih dokumenter gitu.
Tapi kalau kita bisa mendapatkan sampel dari bagian belakang tenggorokan.
HPP Rp5.000 untuk gabah kering panen itu HPP keputusan HPP tahun lalu, Mas.
Akhirnya setelah adanya kopi ini minimal ada pendapatan.
Di sisi paling belakang adalah menjadi blok yang paling favorit dan selalu ramai.
Tapi aduh, bener-bener panas, tapi sensasi makan bakpianya nanti akan jadi berbeda ya.
Atau misalkan di posyandu, di imunisasi.
Ada koresponden CNN Indonesia, Roni Satria langsung dari Jakarta.
Dan selama itulah ia hidup dalam dunia perbasketan.
Gue tuh kayak itu dia yang balik lagi ke pertanyaan tadi.
Dan ujung-ujungnya asam lambungnya tuh naik gitu.
Mereka mesti mendapatkan hiburan yang baik.
Tetapi kita akan bertemu lagi minggu depan di gelombang dan waktu yang sama.
nah abis itu dari sana baru akhirnya kepilih buat yang under delapan belas
Jadi di atas kertas memang aturan mainnya adalah.
Kalau itu bisa masuk e-katalog kita.
Dan menganggap orang di luar komunitas kita orang yang tidak benar.
Informasi ini tentu saja menghebohkan netizen di Twitter.
Apa pun alasannya, belajar memainkan alat musik tidak hanya menyenangkan.
Jadi salah satu pertimbangan tadi kita bisa melakukan skema apa namanya komposisi daripada penghasilan.
Jadi sekaligus kita mengingatkan nih kepada pemirsa CNN.
Kalau kita lihat kayak sistem tiket di Coldplay kan ada istilah war ticket nih, Pak.
Lagi marah, terus mukulnya kenceng. Oh.
Ketika saya bertugas di Jakarta.
Tahun kemudian ya, tahun 2020 gitu, Bali mendapatkan kehancuran ekonomi karena pariwisata meninggalkan pertanian.
Meski harga rumput laut sering kali tidak stabil.
Kembali dalam komunikasi keluarga.
Terus kayak lu dapet kayaknya chance juga untuk belajar di Amerika katanya gitu kan.
Langsung pengumuman di pulangnya dikasih tahu kita bubar ya.
Included members in their community.
Saya Sridin sebagai pemandu acara untuk siang hari ini.
Dunia internasional tidak mendukung adanya force movement.
Bakar lagi biar aroma daun bawangnya.
Kedaulatan teknologi informasi Indonesia.
Untuk bergabung dengan umat-umat Tuhan untuk diselamatkan masuk ke dalam kerajaan sorga.
Ya sudah, disita aset, bilang saja mobil ini sekian.
Selanjutnya kami mohon kepada calon presiden nomor 3.
Selain
Di Taiwan dalam 25 tahun terakhir itu.
Jadi mereka melihat sebetulnya kalau Prabowo itu diposisikan ke anak-anak muda.
Nggak tahu kondisinya apa itu juga absurd. Gue
Tapi kalau saya lihat, apalagi jumlah penduduk kita kan semakin lama semakin meningkat.
Karena kalau menurut logikaku, aku nggak masuk banget gitu loh.
Bagaimana misalnya keterhubungan emosi melalui misalnya percakapan itu membentuk yang disebut dengan symbolic convergence.
Dan pada orang seperti apa saja yang kita harus berhati-hati ya.
Jadi PCR ini tujuannya adalah terus terang aja.
Pokoknya terakhir gue lihat postingannya sih katanya dia kangen basket nih. Terus setelah itu langsung postingannya teken kontrak nih, keren banget nih.
Jadi mungkin masih tidak terlalu terasa lah seperti itu.
Bagaimana kita memutus rantai penularan.
Mungkin nggak ini dalam keadaan mendesak dibuatnya?
Generasi kita kan beda juga.
Ini apa namanya? Sorry, per hari gitu, sekarang per minggu.
Pak Daryono, apa yang sebenarnya menyebabkan gempa di Sumedang?
Bagaimana kondisi komuter di Indonesia?
Nah, mereka tuh mempunyai bisnis menjual ini halal, daging-daging halal.
Dan khususnya yang paling penting adalah bagaimana kita mengurangi emisi karbon ya.
Mehdi menyajikan tiga jenis daging tanpa lemak, yakni ayam, sapi, dan domba.
Sehingga mereka juga menganggap bahwa lebih mudah lagi bagi mereka untuk memutar modal.
Hampir tidak pernah terjadi konflik antara warga Kecicang Islam dengan warga dusun sekitar yang beragama Hindu.
Jadi awalnya ini kan Anies yang menguasai.
Tadi saya lihat juga ada yang sempat ditaruh di bawah kaki.
Dikabari bahwa akan di lockdown seperti itu, saya sempat ke.
Jadi saya sama istri mutusin untuk hidup di Salatiga.
Untuk teliti apabila menerima.
Balik sehari saya sudah ada di New York.
Iya, jersey merah putih benar, benar.
Kemudian kami himbau untuk kepada calon penumpang yang belum mendapatkan tiket.
Namun demikian, mengonversikan tabung gas 3 kg menjadi kompor listrik.
Mereka nyumbang barang-barang, ya alat, tidak ada yang nyumbang uang ya.
Harga KRL bekas dengan harga KRL baru itu bisa sangat jauh.
Tapi kalau di NBA enggak, kalau di Amerika enggak. NBA ya NBA paling jago.
Kan kalau Yuda udah disekut.
LeBron gak pantas dibilang jadi greatest of all time.
Ke alam liar agar dia bisa survive lagi dan tidak ada luka ketika melaut.
Bangka itu suka ngirim KU-KU.
Karena betapapun anak-anak sudah melakukan kekerasan yang sedemikian kejam, sedemikian brutal.
Bukan berarti kita tetap mengabaikan apa namanya.
Yang ditarik dari peredaran oleh Badan POM.
Perjuangkan sampai titik darah penghabisan, apa pun yang terjadi.
Penjualan Jalan Persatuan 1 Desa Mulyorejo, Kecamatan Sunggal, Kabupaten Deli Serdang diketahui warga.
Zat kimia itu tidak akan hilang sekalipun melalui proses masak.
Yang terkenal-terkenal lah istilahnya gitu.
Bukan hanya wisatawan lokal yang berselancar di sini.
Juga bisa membuat tubuh kita lebih cepat lelah.
Penggantian pemerintahan di Sri Lanka yang baru-baru saja ini.
Untuk diwawancarai bersama SBS Indonesia. Ya, terima kasih banyak. Anda.
Dan mendapatkan kenyamanan finansial seperti layaknya pekerja kantoran.
Sehingga ke depan sekali lagi kita ingin mewajibkan semua produk yang masuk, yang dijual di lokapasar ini mencantumkan keterangan negara asal.
Kita bisa donasikan sedikit mungkin sedikit untuk.
Kini mereka tidak perlu mengeluarkan uang saat ingin membawa bayinya mendapatkan vaksin PCV.
Lalu sudah terkena sinar matahari itu cukup lama.
Iya, langsung dari ovennya.
Tapi pas kemarin pernah coba pakai yang tele.
Yang terjadi di dalam hidupku, selalu ku berkata, Tuhan Yesus baik.
Wah, di sana mah ketemuan anak tim udah sampe bosen banget.
Kita melanjutkan perbincangan dan dialog tadi dengan narasumber saya Prita Gozi.
Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati mengatakan pada musim Lebaran nanti,
Mengingat harga reptil yang cukup mahal.
Kita ngundang pemain-pemain yang mungkin menarik banyak perhatian di bubble kemarin ya Chen ya.
Olahan sendiri, jadi tentunya ya beda lah mie-nya.
Mau join ya, itu adalah hal yang dari sisi kami.
Iya, di sini ada cuma 3 on 3 gitu ya, dulu masih 3 on 3, bukan belum 3x3.
Akibat terlalu sering menatap layar elektronik.
Kalau gurame yang di Empang, beberapa kali kan saya makan itu agak ada rasa dalam tanda kutip.
Terus latihan sore itu latihan tim.

Maksud saya begini, ini kaitannya dengan argumen yang ketiga.
Keduanya adalah warga negara Suriah dan Ukraina.
Tapi mereka tuh bukanya di pinggir-pinggir jalan gitu, di pertokoan. Nah, dari situ inspirasinya.
Satu bulan itu sudah sekitar 12%. Satu tahun itu 100.
Saya akan menggunakan kira-kira 3 sendok.
Makanan tikus harus mengandung protein, lemak, serta serat kasar.
Terus ada custom designer, Hagai Pakan.
yang menyangkut dengan cairan seperti oli dan bahan bakar.
Oke, berarti artinya jangan self diagnostic ya, begitu ya?
Kalau misalnya kita adalah pengusaha, kita mau mengambil dari tabungan sendiri.
Menjadi salah satu kebiasaan masyarakat Singkawang sejak dulu di kala pagi.
Beda nggak? Nggak harus anak orang kaya sih, tapi harus punya duit menurut gue.
Dengan total 1,5 miliar.
Jarak yang ditempuh ke wilayah ini hanya sekitar 2 jam menggunakan tol Jagorawi.
Mulai ada pertemuan-pertemuan sendiri.
Di Banyuwangi tanggal 10 April ini nilai pasangnya dapat mencapai 2,56 meter.
Sementara putusan MK juga sudah terkatung-katung 2 tahun belum juga diputuskan oleh MK.
Yang untuk 22 Agustus 2022.
Mendengar pengalaman dari Munsif dan kawan-kawan,
Kayak, wah, kok bisa banyak kayak gini ya?
Telah berjuang untuk mengurangi jumlah hari sewa akomodasi jangka pendek.

Jadi biarkanlah di tengah begitu banyaknya permasalahan-permasalahan dunia ini,
Setelah ya kita tahu lah ya.
Ya, ke depannya mudah-mudahan bisa.
Indonesia di laga pertama mungkin sulit mengalahkan Irak, bisa menahan imbang.
Berdasarkan data dari pihak petugas kantor pos, ada sebanyak 26.000 pelamar kerja.
Jadi biasanya yang kita cukup amankan tuh kelistrikan.
Kita masih harus terus coba lagi. Wajar.
Ground operation secara full force terjadi.
Yang ini akan diatur waktunya, durasinya selama 15 menit.
Kalau kerugiannya ini apa nih Mbak kalau kita lihat yang signifikan?
Tapi ya lumayan lah buat. Emang Tebas.
Wajar jika jamu yang dihasilkan tak berubah sejak dirintis pada tahun 1900.
Bicara mengenai masalah situasi.
Ia mengatakan bahwa selain makna keagamaannya.
Di sana sini agak sedikit selengean.
Jadi kami nggak mau terulang, kami menyiapkan juga crane karena nggak bisa biasanya nggak bisa pakai kendaraan derek biasa.
Nah, secara hukum, Puspa, itu pada dasarnya tidak ada masalah.
Kurang lebih ada ratusan lah.
Pasti akan datang ke sini dulu.
Dan dengan rute yang sudah ditentukan dan.
Masjid ini juga memiliki taman pendidikan Al-Quran dan menjadi tempat syiar Islam bagi warga keturunan.
Karena kalau kita lihat sekarang mobilitas juga sudah jauh lebih bagus ya.
Tidak terkecuali di daerah terpencil, tertinggal, di perbatasan, maupun kepulauan.
Dan di situ kita berbicara.
Dulu lagi ini hype-hype-nya Thomas Uber Cup tuh. Ya.
Dan saya yakin orang tua Lili juga bangga.
Mungkin lebih kayak ya.
Seperti rujak hingga lotek mungkin bisa menjadi solusi inspirasi kuliner saat berbuka nanti.
Kemudian ada serundeng kelapa yang membuat rasanya semakin gurih.
Bang Teki, ini gue ada link 1 sampai 8 nih, mau nonton nggak?
Memang dukungan terhadap petani ini nggak main-main.
Karena masyarakatnya harus terbuka pada surveillance-nya.
Sampai jumpa lagi di edisi podcast Si Paling Sport mendatang.
Mari kita lihat Mazmur 111 ayat 7 dan 8. Segala titahnya teguh, kokoh untuk seterusnya dan selamanya.
Sekarang lu peringkat 1, kalau nggak ada Indonesia Patriot, lu peringkat 1.
Nah, jadi ini yang kemudian membantu ekonomi kita tidak terperosok ya dalam pada kuartal ketiga.
Ya, ini berangkat dari pengalaman tahun yang lalu ya.
Termasuk di antaranya lebih dari 4.000 anak-anak dan 2.800 orang perempuan.
Hilang dari peredaran sama sekali, dan gue tipenya bales request DM yang request kayak kalian gitu juga kan, walaupun kita saat itu belum follow.
Kucing itu dimulai dari usia 2 bulan atau 8 minggu.
Problemnya apa ya? Kita itu pembinaan kita belum.
Tetap biasa-biasa saja sampai kemudian demamnya itu bertambah.
Sekali lagi terima kasih Mas Akmal. Terima kasih Mas Akmal.
Lalu kemudian pecahan kaca tersebut itu mengenai dua karyawan yang ada di kantor MUI.
Termasuk mobil mewah untuk Mario Dendi.
Memang yang diperkirakan masuk ke
Dari 514 kabupaten kota, hampir semuanya sudah memiliki rumah sakit di Indonesia.
Papa lu gak ada tugas di Indonesia berarti lu gak akan basket sampai sekarang dong? Memang benar itu. Ya, honestly.
Atau bekerjasama dengan community di Sydney. Ya.
Pak Menteri sering menyampaikan ya.
Lu udah kayak gambarin backgroundnya nih.
Terus kayak gak tau ya, gue lebih suka ya yang ada aja deh gue jalanin dulu gitu.
Langsung ke slalom atau lo harus langsung langsung ke rally gitu juga bisa gitu.
Kalau lensa kalau udah baret ya dia nggak jernih lagi.
Nah, kalau yang satu ini hampir serupa dengan pastel, tapi asalnya dari kota Makassar.
Kami memandang investasi padat modal.
Informasi dari KAI itu bisa jadi, Mas, KRL bekas itu satu kereta.
Dan melanjutkan studinya di Brandeis University Amerika pada tahun
Dan dalam rangka mengantisipasi lonjakan permintaan masyarakat.
Di Gading Serpong, UMN TV atau UMN Radio boleh.
TNI tetap sebuah institusi yang kita cintai, kita banggakan, dan kita hormati.
Tahu-tahu bawa ke dalam mobil.
Berarti harus lebih ditegaskan lagi apa maksudnya 105% itu ya.
Tidak ada harus bilang punya harta kekayaan berapa sebagai jaminan.
Inilah waktu yang dijanjikan kepada saya untuk bertemu langsung dengan pendiri Pondok Pesantren Al Zaitun, Panji Gumilang.
Jadi bahwa popularitas dia.
Itu memberi tekanan psikologis buat Pak Prabowo atau Mas Gibran.
Akhirnya giliran saya dilayani pun tiba.
Yang juga kepala ilmu sosial dan politik.
Di sebuah jembatan isinya 20 ribu orang langsung ke sana semua.
Itu lumayan membantu karena.
Ternyata masih bisa memberikan manfaat. Betul. Nah, kami biasanya milahnya sebelum dicacah, Mas. Sebelum
Dan ini resolusi untuk kemanusiaan kan?
Saya ini jadi social entrepreneur itu karena salah satunya adalah karena ekosistem social investor.
Nggak ada pressure apa-apa, cuma saya yakin aja sama kemampuan saya pas itu.
Irfan masih memiliki cita cita besar dalam hidupnya.
Kalau beli private jet pasti lumayan bisa ditarik ya Pak.
Enggak, maksud gue at least jadi kalau misalnya di bola ya, kalau gue kan di bola itu gak mementingkan pendidikan, maksudnya segimana basket gitu kan. Kalau di basket kan kayaknya semua tim hampir ya lu yang penting kuliah dulu dah. Iya.
Emang benar-benar kayak nyaman aja aku ngerasa, oh aku pakai baju ini percaya diri gitu.
Pantes gitu. Harusnya kalau nilainya 100.
Ko ya, udah halal gitu kan, bisa dibawa ke mana mana gitu ya Ko ya.
Posisi amplop dalam kondisi disegel sama sekali.
Khususnya dalam hal 3T dan juga bagaimana tadinya vaksinasi ini bisa dipercepat.
Dan kalorinya juga lebih rendah.
Itu sangat berat. Banyak orang karena mungkin reputasinya kurang baik dalam pekerjaan.
Ajis sudah mulai mengaduk bubur dalam pancinya meski jam baru menunjukkan pukul 3 dini hari.
Pada segmen Sehari Menjadi kali ini,
Bertentangan dengan Undang-Undang Dasar.
Samin Surosentiko adalah sosok orang desa yang lahir pada tahun 1859 di Blora, Jawa Tengah.
Kota dengan konsep dominasi ruang hijau ini digadang akan memenuhi aspek keseimbangan ekologi dalam kawasan kota.
Raymond Sinaga dari Pathfinder Teratai Batam.
Jadi polusi laut ini juga pasti jadi suatu isu.
Sebagai bentuk dari implementasi politik merangkul oleh Pak Jokowi ya. Waktu.
Kemudian hari ini 4.550.
Saya kurang begitu jelas yang mendengar suaranya, tapi kurang lebih yang saya tangkap adalah saat ini saya sedang berada di Katara Village.
Mereka belajar bersama seperti ini.
dan sekarang sudah ada dengan undang undang tiga belas dua ribu dua puluh dua
Untuk menjadi ibu asuh si nyamuk baik ini.
Tapi cukup nggak 14 rumah menurut dokter?
Bahkan yang paling oke menurut gue cuma Malik Monk doang sih.
Semuanya, Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Bahwa kedaulatan ada di tangan rakyat karena jika dilakukan dengan sistem proporsional tertutup.
Admin penggemar Wayne Rooney juga ya?
Tahun 2016 dengan filmnya Amelis.
Sirekap itu selalu diremehkan sebagai alat bantu saja, alat bantu saja.
Pasti ada ya, yang jelas pasti ada.
Selama bulan Ramadan, restoran Sugar and Spice oleh Intercontinental Pondok Indah Jakarta.
Kami persilakan Pak Ganjar untuk menanggapi jawaban dari paslon nomor urut.
Itulah mengapa tokoh-tokoh penyebaran agama Islam di Priangan kerap menggunakan akulturasi budaya.
Hal itu disampaikan Said Iqbal saat para buruh menggelar aksi unjuk rasa di kawasan Patung Kuda.
Siapa yang mendengar, serukanlah.
Karena algoritma di online itu kan seperti itu.
Dan dari situ ya jadi keterusan.
Pantesan dijadiin kapten masuk-masuk umur 23 tahun.
Jadi gue tuh kalau ke kantin, kalau ke mana tuh gue banyak anak buah tuh, berdua puluh orang. Tiga.
Yang kelima, karena erat kaitannya dengan stres,
Ketika pertimbangan adalah keamanan negara.
Oke. Ya memang di set untuk siap ya. Berarti benar-benar.
Nah, ini yang menjadikan akhirnya membangun bangunan tembok asal-asalan, Mbak.
Apakah memang salah satu penyebabnya karena memang saat ini sudah mulai masuk varian Delta ke tanah air?
Untuk memasang satu instalasi perangkat teknologi ini,
Mengakui bahwa visi Rully terkait AI terbilang sungguh optimis.
Dengan nilai pasang maksimum 1 meter.
Banyak hal-hal yang mungkin tidak terkomunikasikan dengan baik.
Ya, kali ini saya mau mengajak Anda untuk mencoba mengelilingi Taman Eco Park Tebet.
Karena menyangkut nyawa sekali lagi. Terima kasih.
My experience for me, the first time using opioids.
Untuk mencari tahu siapa saja lebih dari 3 plus 1 orang.
Jadi unsurnya adalah lintas sektoral supaya dana itu bukan hanya pada dinas kesehatan, tapi pada semua bidang yang terkait dengan preventif promotif.
Kelakuan sejumlah turis asing yang kedapatan berulah di jalanan Bali berimbas pada wacana pelarangan wisatawan mancanegara menyewa motor.
Kalau ada lagunya kan ini terjadi lagi nih kebocoran-kebocoran data dan terjadi lagi, kembali terjadi begitu.
Ada Justin Hubner di sebelah kiri.
Nah, banyak media sebenarnya juga melaporkan warga Beijing menjerit frustrasi akibat pengetatan lockdown yang diterapkan.
Karena memang tadi sejak kami memantau pagi hari tadi sampai saat ini saya melaporkan.
Putusan final MK itu adalah putusan yang final dan mengikat.
Dari tahun lalu sama tahun sekarang ya.
Oke, artinya menurut Anda semua hal masih mungkin dan tentu akan menunggu gelar perkara begitu ya.
Yang nanti akan kita layani di jalan tol.
Dan saya pikir ini nggak benar gitu kan.
Tek, lu kalau misalnya mau olahraga kayaknya lu masuk SMA 3 deh.
Ini bermanfaat ya buat teman-teman semua yang emang mau moto ya.
Orang tua harus mewakili kebaikan Tuhan untuk melindungi anak-anak mereka.
Dengan total nilai investasi itu sebesar 150 miliar US dollar.
Regional Australia Institute atau disingkat RAI mengatakan.
Beberapa pemain juga udah pernah sempat main bareng gitu kan.
Pak Edi, ini fitur layanan belanja dalam aplikasi TikTok Indonesia akan dioperasikan.
Kekayaan intelektual lebih lengkapnya adalah hak atas kekayaan intelektual adalah jenis kekayaan yang memuat kreasi tak mewujud dari intelektualitas.
Walaupun mesti kita tanya kritis ke Mas Menteri.
Sebagian besar aplikasi latihan olahraga ini memang bisa diunduh dan digunakan secara gratis.
Tidak heran jika banyak orang sulit menghindarinya.
Apain Pak sehingga bisa empuk, bisa juicy, bisa juga tidak berbau aroma domba tuh.
Karena kan sekarang udah ada peraturan bahwa tidak boleh lagi menggunakan air tanah.
Dan semua formalitas. Nah, ketika kemudian.
Saffron dapat menjadi antioksidan dan anti depresi.
Batter diberikan bola terus-menerus sampai bisa memukul bolanya.
Nah, pertama, beberapa bulan ini setelah mereka deklarasi, terus akhirnya daftar ke KPU, Pak Anies punya program Desak Anies.
Apalagi kalau kita bisa membenahi kerjasama di lini pertahanan.
Ya seperti ini nih, dia nggak ikut terbawa dalam proses.
Anda yang ingin mendengarkan wawancara tersebut.
Ini adalah uang khusus, yakni uang peringatan kemerdekaan.
Yang kedua adalah setelah operasi harus fisioterapi. Ini dua ini harus nih. Nggak bisa hanya satu aja.
Jadi yang di Mangkang, kemudian yang ada di Tugu di Genuk ini.
Akibatnya vaksinasi anak berusia 6 hingga 11 tahun hingga kini terhambat.
Janjinya dan sehingga mereka kemudian terbujuk dan memberikan uang.
Kalau mau ke Eropa ya lewat situ gitu.
Ada yang 5 jam sekali tadi ya kan.
Karena di sana kan punya fasilitas lengkap.
Berarti kita sudah mengalami 7 festival.
Jadi kita kerja bareng beberapa komunitas yang ada di Gunung Merapi.
Kalau kita tinggal jauh atau keluar gitu.
Jadi Qatar sendiri bekerja sama dengan Turki dan dengan Pakistan.
Begini, Mbak.
Bermain game menjadi pilihan Dianda Putri untuk mengisi waktu luangnya.
Desain yang sudah dicetak diaplikasikan di baju bisa dengan teknik sablon atau bordir.
Kalau kita ingin menutup order ya dari luar negeri.
Dan yang terakhir dari dunia jurnalistik, media Tempo dan juga Tirto.
Kita menjaga supaya tidak menular ke orang lain itu.
Saat ini sedang dalam tahap penyelesaian.
Sehingga larutan garam lebih mudah masuk.
Tapi kemudian ia beralih menggunakan hair tonic.
Memang Jokowi Prabowo ini sedang berduet sekarang, Ferdi.
Kemudian kawasannya di mana agar ekosistem ini segera terbentuk, sehingga kota menjadi hidup.
Kita akan bisa menyiapkan infrastrukturnya.
Di Denmark, apakah ini didapatkan oleh warga negara asing juga termasuk warga negara Indonesia?
Dan dimungkinkan bagi munculnya jamaah haji yang tidak difasilitasi oleh Kementerian Agama.
Aye pan lagi punya penyakit mah. Setahu aye pan nggak wajib puasa kalau kita lagi sakit mah. Oh, ini stabil. Lah makanya aye.
Apa yang sudah dilakukan tim sus dan yang disampaikan Polri barusan.
Nah, ini yang di saat konflik orang butuh batu bara.
Di sekitar isu ini guna memastikan agar masyarakat tetap memiliki rumah dan memutus siklus kerugian.
Sehingga berapa penurunannya nilai itulah akan menjadi berkurangnya hak hak korban, begitu.
Aktivitas pengawinan putik dengan benang sari atau polinasi ini misalnya biasa dilakukan dalam rentang waktu pendek, yaitu sekitar 3 jam saja, mulai pukul 6 hingga pukul 9 pagi.
Jadi ini adalah hasil yang kami peroleh dari.
Caranya dengan metode penyemaian awan.
Keruhnya juga sudah berat, mengganggu penglihatannya.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Lalu kadang weekend saya ngelakuin fotografi.
Kok pakai keju? Jangan sedih. Kita akan membuat selai coklatnya itu ada di atas rotinya. Nah, yang
Para pemain kenchi harus mempertahankan bola kok.
Setelah deklarasi kan kita belum survei nih.
Sama aja sebenarnya kayak kalau main double juga kan gitu, di-combine ranking-nya kan. Gitu.
Biasanya mereka lebih plain untuk yang egg mayo.
Dan di Indonesia kita 200 juta batu bara dibakar dalam negeri.
Dari situ coach ada ngasih wejangan pokoknya, ya udahlah 11 aja.
Terus yang kedua, platform digital itu berbeda dengan.
Untuk agar uang hasil kejahatan itu bisa dirampas dan kemudian nanti kalau terbukti kita kembalikan kepada korban ya, yang paling penting adalah TPPU.
Dari tanggal 5 sampai dengan nanti puncak arus mudik di tanggal 8 dan juga 9.
Tetapi kaptennya bertanya apa kita tidak tahu.
Agar pejalan kaki bisa terproteksi dari hal-hal kejahatan gitu ya.
Nah, apakah ada upaya selanjutnya buat mendekati lagi gitu, komunikasi lagi gitu, Mas?
Karena di titik ini apabila terjadi hujan,
Ibu kota atau mother city-nya Indonesia itu Jakarta bisa dijadikan sebagai benchmark untuk pembangunan trotoar di Jakarta yang sekarang ini sudah 30 km, 30% dari target 2.600 km yang dijanjikan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Setan memiliki motif terbesar untuk
Jadi itu menjadi suatu breakthrough yang disambut baik oleh teman-teman clothing lain gitu.
Arifin Rahim menyatakan ia dan juga keluarga besarnya berharap Kapolri bisa mempertimbangkan.
Menurutnya, kehangatan komunikasi dengan tamu terbangun dalam relasi ini.
Naik lagi gitu. Mereka lebih jauh lagi kalau mau ke lapangan. Kita sih sebenarnya posisinya ya jauh-jauh banget lah.
Yang menarik dari komoditas batubara dan termasuk juga beberapa komoditas mineral yang lain ya.
Penjualan produk-produk Indonesia di sini.
Dan biasanya dividen interim juga akan dibagikan oleh bank-bank BUMN, yaitu 4 bank besar tadi.
Dan kita harus terus meng-engage Amerika Serikat terutama.
Yaitu Kelurahan Nogosari Kulon dan Kelurahan Muktiharjo Kidul, kemudian Kelurahan Gayamsari, Mbak. Oke, Mbak Ita.
Karena kalau sudah pada posisi semua negara ngerem ekspornya, yang bisa menyelamatkan negara itu ya negara itu masing-masing.
Waktu itu kan kita di luar, sebelumnya di luar kekuasaan, tetapi.
Nah, ini sejauh ini bagaimana respon keluarga?
Jadi kayaknya hal-hal digital atau virtual tuh udah lengket banget, udah paham lah.
Jadi ada perubahan cuaca di mana kita harus waspada.
Ya, terus sama sambil main tarkam gitu basketnya.
Ya, kita memang Indonesia itu sangat-sangat kaya di ini ya, biodiversity kita ya.
Selain itu, taman nasional ini juga memiliki pesona alam Afrika Van Java dengan beragam satwa eksotis.
Biar cepat. Sekarang jadi kita total ada 470 unit mobile reader.
Itu ditargetkan malah jauh lebih tinggi dari yang tadi.
Yang jelas memang tidak merampok bank atau mengambil sesuatu yang bukan milik Anda.
Ya, tapi gue masih nggak paham deh Kak, maksudnya klub Perbasi itu Perbasi yang bikin klubnya atau Perbasi emang gimana Kak?
Jadi ada Jabodetabek.
Udang dan kepiting adalah satu keharusan bagi keluarga Douglas.
Oh, itu jalur undangan itu memang ada kan jalur undangan SNM.
Susah banget ikut pertandingan juga. Ya udahlah.
Untuk proses syutingnya sendiri gimana, Mas?
Kalau Mbak Prita katakan selain ada posting.
Jadi untuk saat ini dari perkembangan perdebatan yang ada, motif politiknya sangat kuat.
Diintegrasikan sehingga pengambilan basis, pengambilan keputusan itu betul-betul ada pegangannya, yaitu data.
Karena memang itu sudah amanat muktamar PKB sih ya.
Yaitu yang perlu disosialisasi adalah.
Sampai hari ini, gula merah merupakan bahan dasar pembuatan beragam makanan dan minuman manis tradisional.
Adanya beberapa mitos yang beredar di masyarakat mengenai katarak.
Regulator Amerika Serikat pada bulan Juni.
Mengapa Tuhan memilih elemen waktu?
Ini kami bersama-sama melakukan.
Dikarenakan sanksi-sanksi yang ada di Undang-Undang PDP itu sangat besar dendanya.
Atau melihat dari adat-adat yang ada untuk bisa dinikmati oleh setiap orang.
Ini sambosa, Daging, Ada sambosa. Martabak daging. Martabak.
Kita lihat di visual berikut ini ada Bambang Wijoyanto ya, selaku anggota tim hukum pasangan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar.
Sudah menjadi tantangan bagi komunitas ini.
Misalnya kalau di pesantren itu.
Siapkan infrastrukturnya, beri target.
Yang harus dikerjakan pemerintah adalah menciptakan.
Jadi terlepas dari keinginan-keinginan maupun juga dorongan kebutuhan yang mungkin sifatnya desire.
Karena aku memang ada beberapa lapangan juga, memang khusus aku siapin buat aku main sama temen gitu.
Admin pertama kali moto IBL kapan?
Media sosial ramai terkait karyawan dengan gaji 5 juta harus membayar pajak.
Jubir MK juga sudah menyatakan bahwa dia nggak tahu dengan adanya isu ini gitu.
Paling spesial untuk hiu paus. Jadi.
Kok ini pertanyaan apa pernyataan terakhir lah ya.
Ada arahnya gitu loh.
Keunggulan dari bahan ini adalah dapat menyimpan daya lebih besar.
Yakni kompetisi pramusim Liga Basket Indonesia tanpa pemain asing.
Ya mungkin bukan 50-50 ya.
Itu ricu gara-gara penjualan tiket di Timnas.
Jadi dari kami bukan hanya istilahnya gambar atau misalnya pembaca komik.
Untuk menyadap aliran air Sungai Cikapundung yang digunakan sebagai pembangkit listrik tenaga air Bengkok.
Termasuk juga para pengamat ekonomi juga.
Iya. Koleksi sepatu basket. Asli.
Sekarang memang masih mahal, tapi suatu saat energi terbarukan juga akan murah.
Rada rada sedikit agak menahan diri.
Yang mana yang lebih penting, internet gratis atau makan gratis untuk orang yang sedang susah?
Kayak jadi pemain binaan segala macam gitu.
Kegiatan yang disebut pawiyatan ini mempelajari dan menguji pengetahuan.
Sejak beliau diangkat jadi Menhan ya.
Baik Mas Muhammad Julfi Anur.
Gak apa-apa, nggak penting jaraknya, yang penting medali emasnya.
Hampir setengah dari semua suburb termasuk dalam kesulitan tertinggi.
Bawal bisa jadi kanibal.
Tidak mengubah cara hidup warga Kampung Praijing.

Di Indonesia Drift Series kan ada apa kelas C.
Kemudian di sisi lain soal penelitian, tadi juga menarik yang disampaikan bahwa
Nah, itu sebabnya kenapa kata-kata data. Kata-kata atau keyword data.
Keluaran 20 ayat yang keempat.
Ternyata dia ngomongin soal krisis pangan, krisis energi.
Kalau kita tanyakan ke Presiden.
Bukan royal sih, maksudnya care ke pemain tuh care, gak hanya.
Kemudian, ya saya tidak tahu kalau kita yang ada dalam posisi ini apa yang kita buat.
Atau Anda merasa sudah terjaga tetapi badan sulit digerakkan.
Pan orang sakit puasa kagak wajib hukumnya. Assalamualaikum. Ada apa ini sore-sore ribut?
Baru-baru mau mulai yang seriusnya sih kayaknya pas udah mau lulus malah.
Kalau mereka mempunyai inovasi, mempunyai gagasan.
Dan walaupun kita di sana cuma sebentar.
Mulai dari desain sepatu, pemilihan spesifikasi bahan,
Kalau enggak, panggil gitu kan.
Atau kepada media mainstream atau televisi yang menggunakan teknologi digital di dalam penyiarannya.
Oke, ini teman-teman Abbas Talk mungkin udah pada nungguin tentang giveaway yang udah kita jalanin ya, Bu ya.
Bang Ari Rompas, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
As far as possible. And if that ends after college,
Nah itu WDC itu juga kan banyak banget ya, 12 tau gue, dan mereka kan bukan anak-anak kecil banget yang 12 tahun. WDC.
Dengan kedalaman sekitar 2 meter.
Sekitar ada 80% lah.
Istitoah dengan bantuan ada pendamping.
Setelah tanding ya kita kalau nggak pelatnas lagi ya kita modal sendiri buat tanding buat apa.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Ya kurang lebih 3 jaman.
Tidak ada dua pun di dunia kecuali di sini gitu ya.
Makanya saya sih melihat tidak berlebihan kalau pelatih Sintayong dan pemain-pemain timnas kita cukup optimis menghadapi pertandingan Piala Asia ini.
Tapi dari dua kali program Girls on Track itu.
Jangan kalau misalnya entertainment ya seakan-akan jadi semuanya murah.
There is written commitments between the Union and Australia Post in relation to the future service and the delivery being provided.
Feyeren itu sepakat, harus kita bersatu.
Melakukan lobby kepada KCI dan KAI di 2000.
Namun yang harus diingat nih, Anda harus memulai hari sejak subuh hingga menjajakan roti sampai malam.
Padet gitu, terus rame gitu.
Hal ini pun yang dilakukan Barongsai Asoka.
Ya, saya ulangi itu, harus diaudit BPKP.
Kenyang mengisi perut, saatnya melepas dahaga dengan seteguk kopi.
Sementara untuk toppingnya cukup merogoh kocek Rp3.000 hingga Rp6.000 saja.
Yang dirugikan dan nilainya juga tidak kecil.
Milik pemerintah di kota Kuriga.
Upaya karantina tersebut nantinya akan diawasi langsung oleh petugas kantor kesehatan pelabuhan.
Di zaman nanti Pak Prabowo dan juga Gibran ini menjabat.
Tahu sih nggak ada ya, soalnya mungkin dulu aku juga.
Is there a chance that I can either come train
Bisa cepat selesai, bisa ditangkap orang-orang.
Banyak dari beberapa macam negara gitu.
Karena saya yakin habis ini positioningnya Ganjar itu pasti akan sebagai yang teraniaya gitu ya.
Nah, sambil menunggu api bisa membuat minyaknya cukup panas.
Di Amerika, di mana?
Sehingga kami tetap yakin bahwa satu waktu ya, carbon capture ini teknologi untuk mengurangi emisi di pembangkitan akan menjadi affordable.
Untuk menyiapkan makanan beku ini cukup mudah.
Terima kasih sekali dan sampai jumpa di lain kesempatan.
Saya menduga kalau ini ada sesuatu yang terjerembab dan agak fatal.
Basket mau kayak Lou Williams.
Menghabiskan 9 kg daging sapi hanya dari waktu subuh hingga zuhur saja. Dari nenek. Iya, tahun enggak tahu, pokoknya aku ikut.
Sementara hujan deras yang melanda kawasan hulu Sungai Ciliwung.
Ya itu jangan harus digaris bawah itu.
Yang penting bisa tidak terlalu jauh dari Akal sehat. Akal sehat.
Kalau demo, kalau orang punya tujuan bersama, emosinya kolektif.
Rumah Dik Doank merangkul konsep maksimalis karena dipenuhi dekorasi dan perabotan rumah yang kontras.
Di puncak acara G20 sih ya, Yoga.
Mayoritas pekerjaannya pedagang bubur.
Hasil budidaya para siswa di lahan kosong yang berada di sekolah ini terlihat segar dan tumbuh dengan baik.
Berbekas dong sampai sekarang. Iya kan? Gue juga sih.
Negeri dongeng memiliki ciri khas pepohonan rindang.
Dia sudah menunggu di kursi resepsionis cukup lama.
Atau setidaknya sampai tadi siang itu masih belum begitu banyak.
Akan menjadi tidak menguntungkankah?
Accessibility sudah kita siapkan.
Setelah musim yang panjang yang dengan berbagai pencapaian.
Justru memang kita di masa pandemi alhamdulillahnya bukan hanya nggak ada layoff.
Ada salam juga katanya dari Mas Adit buat Kariko katanya.
Kita habiskan saja isiannya.
Cuman setelah kayak Sultan dipanggil timnas elit.
Mereka ada satu peserta juga yang ikut di pertama.
Terus baru bener-bener seriusnya sih SMP 1 sih.
Sentimennya banyak sekali negatif.
Pikiran Anda tidak pada Tuhan di atas.
Dengan melaksanakan beberapa tips meninggalkan rumah saat mudik,
Seperti ini situasinya agak sangat ini.
Nah, yang kami hadapi setelah ibu kota ini ditetapkan di Kalimantan Timur itu tekanan terhadap perambahan lahan naik.
Lain. Masuk neraka lu orang baru tahu rasa ha. Pada kerja ini. Lah, aye punya penyakit mah kok, makanya aye kagak puasa.
Semua sekarang masih ya omon omon.
Dan Miyu Kato juga mungkin gitu ya.
Saya ingin agar manusia tetap sibuk.
Otomatis produktivitas dari.
Sebab bila terlalu panas, tikus akan mudah mati akibat heat stroke.
Damai dari Bapa di dalam hidupku.
Mungkin pengalamannya minute play-nya bakal lebih banyak.
Atau berjalan tanpa alas kaki bermacam-macam.
Aku ngontrol puluhan ribu orang di sana dan itu pengalaman gila banget.
Jadi tentu kita coba melayani masyarakat sepak bola dengan harga yang baik ya.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.
Itu kalau kita melihat karena Prabowo kan punya kucing ya.
Jalan perjuangan mereka itu selesai gitu loh.
Nah, jadi batu bara nih jadi penyelamat ekonomi Indonesia malah ya.
Jadi sedari kecil saya lebih memperkenalkan real food.
Tidak akan terjadi hal ini.
Ada beberapa target untuk ketahanan ini.
Berarti bisa kita simpulkan bahwa lagi-lagi PCR kumur ini bisa jadi opsi.
Sistem ketatanegaraan kita dampaknya yang paling fatal ini apa Mbak Bibip?
Berita baik, Mbak. Berita baik ini.
Namun pada umumnya para ilmuwan belum yakin mengenai akar permasalahannya.
Karena ingat, memang di SKB tidak ada syarat wajib vaksinasi.
GBK sekarang sih oke ya, maksudnya masih ter maintenance dengan bagus.
Dan ya kita paling sering ngadain aktivitas yang pastinya buka bersama untuk mengobati rindu dengan suasana Ramadan di Indonesia gitu ya.
Kalau mau dibuat lebih kecil, bisa kok.

Nah, kita ketahui bahwa Kalimantan ini dulunya ya paru-paru dunia. Kalau sekarang sih tinggal sisa-sisanya saja gitu.
Oke, kemarin juga sempat menjadi salah satu yang terlemah juga di pasar Asia pada penutupan perdagangan kemarin terhadap dolar Amerika Serikat.
Pada akhir tahun lalu, ia dan suaminya menjadi penyintas COVID-19.
Terus berarti pulang ke Indonesia?
Nah, ini justru meng-create confidence.
Banggalah terhadap produk Indonesia.
Atau tempat yang bisa direbut kembali gitu.
Padahal dulu belinya pakai uang dari para korban, kan begitu.
Ini kan tinggal November, Desember, Januari.
Kalau mereka main di atas, tim papan atas kan jadi nggak enak timnya.
Mungkin kalau di motorsport sejauh ini masih dominan laki-laki.
Berikutnya setelah dokumen tadi Anda sertakan, Anda harus mempunyai dokumen berikutnya.
Selama 33,5 tahun.
Jadi untuk naik kita harus pegang idealnya itu yang vertikal dan badan kita selalu dekat dengan.
Jadi kalau misalnya contoh kemarin pada saat awal aja sudah karena sudah 3 tahun ya, nggak.
Jebol 1 menit 15 detik ini juga masih didalami polisi.
Baik dari sisi etnis atau suku hingga antaragama.
Bencana tanah longsor yang tadi sudah diberitakan oleh CNN tadi, Mbak. Akses transportasi di
Mengabulkan permintaan kecil mereka ya.
Sekarang udah 8 episode.
Sesuai dengan P3 dan standar isi siaran.
Lihatin pecahnya. Lihatin pecahnya. Tuh.
Nah, Pak Joko, setelah arus mudik nih tentu pekerjaan belum tuntas sampai situ saja.
Dan ini bisa dikembangkan lebih lanjut lagi di masa yang akan depan.
Dari mulai Sabtu Minggu itu.
Dengan kayak musik Australia ya.
Dan ada croissant sama ayam yang sudah digeprek.
Bahkan sudah diminta ada sekian puluh ribu.
Di daerah yang berada di Kelurahan Kota Wetan ini ada sekitar 100 perajin kerupuk kulit dan dorokdok.
Kurang biasa aja tuh biasanya tuh. Bakatnya sudah ada tuh kayaknya.
Maka saya lihat timnas Indonesia akan habis-habisan main bertahan gitu.
Dalam rangka menghadapi bulan suci Ramadan.
Menjadi jalur lalu lintas bagi banyak makhluk laut besar.
Semuanya lah gue. Betul. Dan sekarang ini tanggal 20 Juni. Juni. Ya ini hari penentuan untuk dua tim lagi.
Mereka juga mau ngajak ngomong gue juga mungkin sungkan gitu.
The cost of renting.
Salah satu tuntutan para buruh yakni ditegakkannya pemilu bersih.
Yang ringan dibumbui visual menarik.
Which saw the lynching and killing of many Palestinians.
Tentu saja ini bukanlah berita baik di tengah gejolak ekonomi global.
Jadi kalau kita lihat apa namanya ibarat paru-paru itu sudah bolong-bolong gitu.
Jika pada umumnya masyarakat menggunakan transportasi darat untuk menuju Bekasi,
Itu memang tidak perlu one way di situ.
Dan di dalamnya tidak ada kebenaran.
Namun, nama sesimpel itu pastinya mengandung doa dan harapan yang besar.
Tapi saat gue bermain basket itu gue enjoy banget.
Pengamat olahraga basket Rosyidan.
Nah, kemudian untuk yang
Saudara pendengar, ada tren yang meningkat terhadap produk pengganti daging.
Bentuknya yang menarik dan tampilannya yang cantik membuat produk buatan warga di Jalan Gunung Athena Denpasar, Bali ini banyak diburu pembeli.
Lawan Korea itu, gue emang itu kan.
Jadi ya menurut saya ya mereka bersaing untuk bisa masuk aja dulu deh gitu.
Kalau kita melihat misalnya teks yang diketik oleh Sayuti Melik ya, dengan
Sedangkan karipap adalah makanan sejenis pastel dengan isian kentang berbumbu kari.
Di situ kita mendoakan leluhur-leluhur yang sudah mendahului kita.
Kampung ini akan terus hadir bagi wisatawan, khususnya bagi para backpackers.
Bahkan ke Jawa Tengah seperti Semarang.
Gaga pun mendapat ancaman hukuman penjara paling lama 5 tahun.
Kali ini saya akan mengajak Anda ke BFC Mini Farm yang terletak di Bintaro, Tangerang Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kemungkinan besar kita tidak bisa ya menyelesaikan vaksinasi untuk usia 12 sampai 17 tahun ini.
Bentuk masjid ini berbeda dengan Masjid Patok Negoro lainnya.
Ini tahun ini adalah yang terbesar.
Setelah itu, segera masukkan loyang ke dalam oven.
Hadirnya transportasi modern yang serba cepat semakin menggusur fungsi.
Kemudian dijual 12 kilo, tetapi dia kan belinya 3 kilo.
Yang ditimbulkan oleh platform persewaan jangka pendek terhadap komunitas lokal.
Itu sih yang topnya so far gue ya.
Yang lebih baik untuk perbaikan ke depan.
Nah, metode perawatan apa yang cocok bagi kaum wanita?
Itu kan pembohongan secara mental.
Ya itu fakta bahwa kecil banget.
Mungkin yang secara season selalu diperpanjang, lalu dengan gamenya mungkin yang nanti selalu up to date gitu.
Lalu apakah relaksasi harga ini sudah
Untuk disebut sebagai fotografer.
Kita lanjut dulu. Ini berarti kita tag itu setelah IBL bubble setelah seminggu ya berarti ya?
Tapi kan tadi Pak Eko menyebutkan bahwa ekspatriat yang ada di Saudi diperbolehkan untuk menjalankan ibadah umroh.
Untuk menembus lokasi kebakaran di kawasan Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Jalur pantai utara Jawa rawan banjir dan banjir rob atau laut pasang.
Penyelenggara memberikan peringatan bagi pengunjung yang mengalami lemah jantung dan asma.
Namun, yang paling utama adalah kenyamanan.
Menurut dosen Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana,
Ini didapatkan dari sebuah penangkaran, bukan dari alam.
Jadi ini gunung es, Mas.
Kalau nggak ada streetball nih.
Kiranya berkat istimewa menjadi bagian bagi Anda dan seluruh keluarga.
Adanya tingkat presentase yang tinggi gitu ya untuk mereka yang mundur setelah dinyatakan lulus ya, sayang sekali gitu. Jadi.
Menurut Bapak, apakah kebijakan-kebijakan tersebut juga efektif dalam membantu mengurai kemacetan, Pak?
Dan harganya berapa dari pantauan Anda? 2024 PN Jakarta Pusat. Cipinang, Jakarta Timur. Hari ini kami memantau harga
Kepadatan permukiman dan aktivitas wisata di sekitar Sesar Lembang menambah besar resiko bencana.
Terjadilah istilah bullycide atau maaf, anak-anak, murid-murid yang akhirnya memilih untuk mengakhiri hidup mereka.
Termasuk warga sipil, termasuk anak-anak.
Dan ya terutama ya gue pengen banget ada pembalap cewek lebih banyak, itu pasti gitu.
Angkat untuk betul-betul dikeringkan.
Sebagai sumber kekuatan AI berikutnya yang dikembangkan di Indonesia.
Jadi kayak tetap pendidikannya di atas basket gitu.
Sayang beribu sayang, hasil penelitian yang satu dengan penelitian yang lain tidak konsisten menyimpulkan profil pelaku seperti apa.
Kalau menurut Partai Amanat Nasional.
Ibu untuk memberikan apresiasi setinggi-tingginya.
Harapannya adalah pada partai politik pengusung capres-cawapres yang kalah dalam kontestasi Pilpres 2024 ini.
Bagaimanapun juga aset tersebut tidak menjadi milik kita.
Yang dinaruh di saham nih udah lumayan expert lah. Udah expert lah.
Seperti saat ini tren yang ada yaitu dengan salmon.
Jadi langsung ke para pedagang lah si kripto ini.
Silahkan kirimkan pertanyaan Anda ke meja redaksi.
Dari situ aja gue ngeliatnya nggak ada yang seserius itu.
Namun demikian, kita juga harus memberikan sebuah treatment kepada warga negara asing ini.
Biarinan, biar kualitas dijaga gitu.
Jadi dia ini murni dari ayam yang direbus lama.
Jangan sampai ada yang namanya kebocoran.
Contoh pemain basket yang baik.
Suara seorang pria mulai berbicara tentang seseorang bernama Yesus.
Kita di laga kedua itu adalah penampilan kira-kira gambaran Indonesia di Piala Asia nanti.
Umat Muslim yang ada di Kabupaten Jembrana, kemudian di Kabupaten Buleleng, termasuk juga di Kabupaten Klungkung dan Badung.
Harga di tingkat petani tidak akan jatuh.
Saya tunjukin apa yang saya tahu.
Sementara jendela berjumlah 9 sebagai simbolisasi jumlah Wali Songo penyebar Islam di Pulau Jawa.
Apa apa saja yang di informasi yang perlu diberikan?
Meski dalam kurun 6 tahun terakhir, jumlah studio animasi dan animator Indonesia yang berkualitas mengalami peningkatan yakni 200.
Impor pangan terus melonjak, lalu kemudian pada titik tertentu kita betul-betul akan terjadi goncangan krisis pangan di Indonesia kalau terjadi gejolak harga di pasar internasional. Kan?
Pasir Panjang, Sembulan Tanjung, Pasir Merah, Sembulan Hulu.
Game ini hadir dalam beragam genre.
Dengan kandungan yang dimiliki, susu dapat membantu melengkapi gizi yang diperlukan.
Kagak puasa. Iya, memang betul. Tapi penyakit yang bagaimana dulu? Sekarang berarti tidak puasa ya?
Oke lah, kita bahas lah Cen, performa Ko Loren yang di bubble boleh dibilang banyak menarik.
Ya, sebetulnya kan kalau debat ini akan melihat juga.
Komnas HAM menyebut penembakan gas air mata memicu kericuhan di Kanjuruhan. Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang kedua, terkait lagi-lagi soal harga itu tentunya saya sih pengen ada apa namanya.
Saya memakai kata instabilitas regional.
Kebijakan ini diterapkan untuk mencegah penurunan muka tanah.
Selain jagung panggang, sayur paku hingga daun kemangi pun tertata rapi dan siap disantap.
Jari lewat lubang yang berada di belakang.
Atau untuk hasil maksimal 5 kali seminggu.
Berada di kawasan Pakualaman, Warung Jamu Ginggang sudah berdiri sejak tahun 1900.
Kami itu sudah kehilangan hutan alam primer sekitar 4 juta hektare.
Sama aja kayak kalau orang kerja kantoran pergi-pergi keluar kota gitu kan.
Mulai banyak kayak apa akun-akun basket Indonesia gitu kan.
Di videoin terus kasih laporan tiap
Kan kelangkaannya akan terulang lagi.
Untuk menempuh perjalanan saya dari hotel ke National Olympic Stadium sejauh 3 km,
Perhimpunan Pengusaha Kuliner Indonesia di Victoria.
Adalah tingkat partisipasi masyarakat.
Profesor Jordan mengatakan bahwa penelitian di Amerika menemukan bahwa sebanyak 3/4 penderita PTSD mengalami sleep apnea atau apnea tidur.
Soal Sirekap memang kita memahami banyak kekurangan.
Ada faktor yang membuat mereka melakukan hal perundungan tersebut, Mas Reza.
Taswean sedang tak tenang.
Indonesia menempati urutan ketujuh negara dengan jumlah penderita diabetes tertinggi di dunia.
Kenapa tidak berbau? Kita marinate lambnya olive oil, saffron, and spice untuk 4
Kalau ingin menggunakan transportasi seperti tuk-tuk dan remuk.
Ketika fatwa itu nanti dikeluarkan.
Karena sistemnya sistem terbuka.
Sebuah aplikasi permainan yang menyajikan
Gelisah tak bisa mudik karena dilarang.
Segala sesuatu yang Tuhan ingin Anda senangi telah diputarbalikkan oleh iblis.
Ibu ke mereka ini persyaratan awalnya apa, Bu, yang harus disiapkan orang calon-calon legislatif?
Dikembangkan selama beberapa tahun ke depan.
Sehingga kita punya 2 bulan cadangan pangan.
Membangun sebuah gerakan sosial.
Yang berikutnya juga tentu saja ini.
Ada tempatnya Aalborg namanya 5 jam dari Copenhagen.
Memanfaatkan gang sempit di tengah pemukiman padat, warga menanam tanaman anggur untuk menghiasi kampung mereka sekaligus memanfaatkannya untuk dikonsumsi.
Kayaknya Ihsan tertarik banget nih. Iya. Iya sini.
Ya, emang tinggi tapi.
Salah satu pemain yang terlalu ceroboh di defense makanya. Hmm, hmm, hmm.
Hal ini dapat terjadi beberapa kali saat sedang tidur.
Mendapat berkah karena kita bisa.
Teknik juga untuk lakukan pembayarannya.
Nomor satu, mengakui diri bahwa memang Anda terlilit utang dan Anda ingin menyelesaikannya.
Pasalnya, beban dan dimensi besar yang ditempatkan pada atap kendaraan.
Nah, untuk itu memang diperlukannya itu yang tabir surya gitu.
Untuk bisa ya mengimbangi gitu, Sang Siwe, terus sama si Tusung Jai, terus sama ada Capol gitu.
Jalur A merupakan jalur yang berada dari arah Jakarta menuju ke Jawa.
Dengan baik apa yang dikatakannya.
Car Free Day, begitu Car Free Day, wah luar biasa itu ramainya.
Jaslyn memutuskan untuk menyerahkan hidupnya kepada Yesus ini.
Pokoknya Iqbal cuma mau diajak ke sana ya. Sebenarnya.
Barakuda di sepak bola karena Barakuda itu.
Nanti kalau nanti di 2023 ini juga masih kurang.
Tapi kalau berkomunikasi dengan tim yang dibentuk oleh Gubernur Jawa Barat.
Bahkan teknologi ini ditunggu-tunggu kelompok masyarakat.
Bayangkan Mas, mereka saksi partai untuk pemilu legislatif dan pemilu presiden berjibaku berjuang.
Produknya bisa dipesan customer melalui media sosial atau e-commerce.
Yang pada akhirnya justru semakin memperkaya variasi kupat tahu khas Nusantara.
Yang setidaknya memenuhi empat kriteria ya.
Karena memang untuk bumbu kacangnya ini dicampur dengan cabai rawit.
Maka Tuhan itu pun akan memberikan bagi dia satu kesempatan.
Dianggap konten yang menarik minat masyarakat, namun diperlukan etika saat konten kreator tersebut membangun kreativitasnya.
Rongga udara harus terletak di bagian atas agar tidak pecah.
Takutnya kan gue kan belum bisa nih.
Dua merek vaksin lainnya yang akan digunakan dalam program vaksinasi gotong royong.
Sejak penelitian dimulai pada 2018, data yang dikumpulkan mencapai 6.000 terabita.
Kalau kemudian 18 ini bermasalah, jangan dipakai.
Ditabur dengan bawang goreng dan merica.
Siapa bersedia selamat diberi Tuhan.
Di samping tadi ada surat edaran dari Satgas.
You know everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby.
Mereka menjalankan perintah pemimpin tertinggi Ali Khamenei pada bulan April bahwa melanggar jilbab adalah sesuatu yang haram secara agama dan politik dan dilarang.
Salah satunya itu kita memberikan magnitude mungkin moderat.
Tinggi-tinggi juga ya Ko ya, atau enggak sih?
Terus akhirnya periksa lagi, ternyata 300.
Saat ruahan, warga dusun Kecicang Islam akan membawa hidangan nasi dengan sejumlah lauk pauk dalam sebuah nampan besar.
Di Sydney, taman kota kecil menyediakan ruang hijau yang sangat dibutuhkan.
Eke, kau nggak setuju, tanggung jawab loh.
Perlu dicatat tadi yang Anda sampaikan.
Pasien gagal ginjal akut di RSCM.
Hal yang pertama terkait dengan data pemilih.
Lu bisa dapet koneksi dengan pemain.
Masuk ke main draw-nya.
Udah datang ke podcast Si Paling Sport. Siap.
Jadi memang ada dua rute, yaitu dari rute LRT Dukuh Atas ke Bekasi, yaitu nantinya akan turun ke Jatimulya.
Minyak yang dipakai berulang kali itu ada hasil sampingannya.
Saat itulah perusahaan menunjukkan dokumen pembelian jalan dari Pemkab Deli Serdang senilai 1,6 miliar rupiah.
Maka nanti tentu yang harus menjadi prioritas adalah bagaimana rencana bisnis yang diusulkan ya oleh Waskita misalnya ya.
Pola pikir kan. Nah, kita sebenarnya bisa.
Apakah publik mengapresiasi langkah pengunduran diri Prof Mahfud dari sisi etis?
Pengendara juga telah bisa merasakan lajur baru ini sejak mudik Natal dan Tahun Baru lalu.
Karena hujan dan adanya genangan air di lintasan.
And pain is, post-operatively or chronically, pain is really debilitating.
Ikhtiar para mahasiswa hari ini agar dia tetap bisa sekolah adalah.
Dan itu memang terjawab di tanggal 22 April bahwa memang putusan MK itu menolak seluruh gugatan 01 dan 02.
Ini bisa bermasalah sebenarnya.
Itu benar-benar membuat kita itu belajar untuk tidak sampai yang jelang ketuaan itu kan pasti menurun.
Laku. Kita pakai laku, ngurangi tidur, puasa, wiritan, dan meditasi.
Dibanding misalnya model pernyataan yang seperti Pak Mahfud ya.
Dan TPPU, dakwaan yang dibacakan.
Dan membuka cabang di Cikini pada 2004.
Perburuan telur Paskah adalah permainan khas Minggu Paskah.
Saya pakai kentang yang ukuran besar.
Bersenang-senang atau istilahnya zaman sekarang dikenal dengan self reward ya, Mbak.
Sejauh ini apakah kemudian polisi
Mereka memberi makanan, perawatan, juga perlindungan terbaik.
Alhamdulillah begitu pas begitu diajak jadi tim.
Soalnya kalau sudah terbawa suasana, kita bisa saja melakukan hal yang tidak masuk akal yang ujung-ujungnya merugikan diri sendiri.
Seperti di kedai Joder Kadani di Surabaya ini.
Atau mungkin Anda ingin bermain musik bersama secara berkelompok.
Sehingga obat-obat yang diproduksi tadi.
Sampai sekarang berjalan mulus.
Tapi di masjid ya, kebetulan masjid yang kami biasa datangi.
Kemudian ditutup menggunakan terpal untuk mengurangi potensi basah karena kehujanan.
Nah, itu poinnya sih bahwa Undang-Undang Dasar kan nyebutin ya pasal 33.
Pelanggan datang dari dalam dan luar kota Bandung.
Kondisinya ya yang lihat-lihat orang agak sepi apa gimana gitu kan.
Kalau dengar kabarnya planningnya itu 2024, mungkin habis pemilu lah.
Lagi nih saat itu? Sebenarnya faktor utama apa sih sebenarnya?
Oleh sebab itu, dengan usia di atas 17 tahun.
Mohon maaf Pak, kami nggak bisa, kami membatasi saja.
Ya, jadi kalau terputus ini hanya ada di Jalan Raya Kaligawe, Mbak. Jadi yang
Kalau bisa dikatakan mungkin sebagian besar tiarap.
Mas Reza, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Prime News.
Partai hanya dijadikan entrance ticket.
Langsung dia belanja Maung yang dari lokal.
Tercatat ada 108 kali gempa yang terjadi dengan magnitudo 1 hingga 4.
Dan bahkan ia mengundurkan diri dari Polri karena ingin fokus untuk melakukan pemberantasan korupsi.
Nah, cuma ya itu kan keputusan dari Coach Rajko ya.
Orangnya juga humble banget.
Tiba-tiba hal yang kacau ini.
Gula semut dijual dalam skala besar atau grosiran.
Karena adanya polarisasi dari sikap.
Yang orang Indonesia juga, tetapi mereka mendapatkan fasilitas.
Dan yang paling penting juga adalah Sirekap.
Jadi itu juga mungkin ada impact-nya terhadap makanan mereka, tapi juga tadi kebutuhan untuk reproduksi.
Alat tersebut mestinya labelnya atau sampelnya itu di apa.
Selain itu, Mbah Sum diklaim sebagai pembatik tulis tradisional.
Menyambut Idul Fitri, tapi yang kita koordinasikan, yang kita tata dengan baik adalah.
Tony bahkan pernah mengalami cedera pada tangan saat memeras santan.
Sedangkan tahun ini kan juga cuma lokal doang gitu kan.
Gue lakuin iya, jadi kayak rezeki gitu. Rezeki ya?
Apakah orang-orang yang semacam ini bijaksana?
Tapi kepedulian terhadap lingkungannya juga ada.
Namun menyatakan belum bisa bergabung.
Bedanya, kue sus memiliki isian vla atau krim di tengah, sementara eclair biasanya diolah tanpa isian, tapi ditambah topping berupa coklat di atasnya.
Dan juga jangan sampai aset-aset BUMN.
Periode Paskah dikaitkan dengan liburan panjang akhir pekan.
Apa namanya, ruang-ruang tertentu misalnya.
Ada hal-hal penting Bu yang belum teman-teman mungkin tahu gitu.
Tapi entah kenapa kalau di timnas ya cocok-cocok aja gitu tanpa harus yang latihan lama gitu sama Abraham itu.
Ketika mereka menjadi kelas menengah, mereka bekerja, mereka memberikan pajak bagi negara.
Kalau seperti ini kita kasih 5 sampai 10 ekor kecoa dubia.
Kok, tapi sebelum ditawarin sama Coach Dhani ke Salatiga itu, kalau misalnya andai waktu itu nggak ditawarin, Koko mau ke mana waktu itu?
Aksi penembakan yang menewaskan Brigadir Yosua masuk dalam kategori extrajudicial killing.
Karma Mursalim, Arief Yunan, Jakarta.
Jangan merasa diri kita menjadi orang yang sombong.
Kalau kata Kak Richard, Owi itu punya karisma, Ted.
Karena bisa mengantungi pundi-pundi sedikit lebih banyak.
Ini menjelang masuk dan saya sudah deg-degan.
Dan gue tuh kayak ya sedih aja kalau misalnya.
Kalau dulunya Rafah itu hanya pintu yang boleh masuk keluar.
Apalagi untuk preventif dan promotif yang bisa diberikan oleh pemerintah.
Model kampanye digital nampak semakin getol digeluti para kontestan Pilpres 2024.
Sangkin gue nggak berhasilnya diajak bokap gue ke sirkuit Sentul.
Mungkin Abu langsung udah ada namanya, Bu?
Ya itu ada rasa nostalgia itu juga sih.
Kala tim jaksa dan kuasa hukum sedang menghadap hakim.
Misalnya orang kan pulang walaupun memang sekarang jamnya
Dua scrimmage itu emang sengaja dibuat back to back.
Bukti-bukti yang dikumpulkan, fakta-fakta yang dikumpulkan itu bisa terang benderang.
Karena yang dimasukkan itu bukan cuma data demografi, umur, jenis kelamin, dan apa namanya, umur dan jenis kelamin saja.
Tapi harus mundur karena akan atau sudah melakukan konsolidasi terlebih dahulu.
Cuman sebagai mana apa pun kalau berbasis aplikasi ya kerahasiaan data harus hati-hati.
Terutama norma aturan ini, norma hukum ini.
Beliau sangat tegas dan memperhatikan setiap langkah.
Nanti masih menunggu sebenarnya kalau tol Bonjol ini selesai.
Jadi kita tuh menyayangi bidang usaha ini gitu, seperti ini. Jadi lebih menyukai bidangnya.
Di daerah Ciledug, Tangerang, Banten, ada satu kampung yang diberi nama Kampung Nastar.
Jadi kuncinya bukan hanya mengalokasikan anggarannya, tapi bagaimana efektivitas daripada implementasi dari program-programnya, termasuk untuk kesehatan. Baik.
Pelita Jaya akan bermain di.
Dan menceritakan beban hidupmu.
Pengalaman serupa juga dialami oleh pemain basket nasional Kaleb Ramot Gemilang yang terkena cedera ACL pada tahun 2014.
Namun memang penularannya tidak lewat keterjangkitan virus atau bakteri atau kuman, tidak.
Ini kan lebih kecil nih ukurannya.
Karena banyak sekali sumber daya dari gunung api ini yang kita manfaatkan.
Apakah memang ini begitu urgent ya Pak?
Piala AFF yang selalu dinanti-nanti oleh pecinta sepak bola tanah air. Jelang Olimpiade Paris 2024, Indonesia telah memastikan 5 wakilnya di ajang tersebut.
Menembak ini kan sebenarnya pas awal-awal Asian Games kurang diperhitungkan ya.
Di balik kreativitasnya dalam merangkai kata, pria yang lahir pada 28 Februari.
Di sini menjual juga nih rempah-rempah atau bahan-bahan untuk masakan khas Batak.
Namun jika mengacu pada kunjungan Presiden Joko Widodo di Beijing pekan lalu,
Saya mau ke Bu Yenti. Bu Yenti, apa pandangan Anda? Ini soal pastinya harapan korban dan juga pasal-pasal yang dikenakan kepada kedua tersangka.
Kami mengajukan beberapa ahli, salah satunya adalah ahli kimia ya.
Akhirnya aku mutusin pindah ke Satria Muda.
Di timnas sih kalau bisa dibilang sekarang-sekarang ini dari 2000 berapa ya, kalau yang cocok ya Abraham gitu ya.
Rumah adat Kampung Pulung juga merupakan peninggalan Mbah Dalem Arif Muhammad.
Nah, kenapa mudah tadi?
Itu harus terus dilakukan.
Kemudian dipakai oleh kubu-kubu 01 dan 03 terutama bahwa adanya dissenting opinion dari hakim MK itu menunjukkan bahwa sebenarnya.
Kita langsung aja buat lapisannya tipis-tipis, sedikit-sedikit.
Bencana gempa di Cianjur beberapa waktu lalu menjadi alarm penting bagi masyarakat kota besar seperti Jakarta.
Tapi tidak berarti harus ditempuh jalan diam diam mengeluarkan perpu.
Kalau ketinggian pasti kita udah timbang karena di tol apa namanya itu.
Para penari menempati sisi kiri dan sisi kanan bongkahan batu panas.
Dan juga bukan di bulan Ramadannya.
Karena banyak event bola basket di Indonesia yang belum terkuak sih, belum.
Oh, nanti ya, silahkan tadi daftar itu apabila bisa disampaikan.
Prestasi tertinggi Rizky menjadi kampiun di turnamen Dream League Season 10 tahun 2018.
Kalau di Arab nggak bisa ini udah.
Selamat belusukan kembali membantu warga ini.
Hasto merinci pada pagi hari Megawati akan memberikan pidato politik.
Bukan hanya di Indonesia tapi di tingkat global juga.
Jadi buat cewek yang ada di situ lo harus adaptasi aja, yang kayak banyak kan cewek-cewek yang pede banget.
Jadi gue kayak hidup gue ya balap gitu.
Itu akan membeli di gramasi yang tinggi, yaitu 5 gram.
Silahkan menghubungi kami dengan cara
Nah, persoalannya kalau kita berbicara nasional, progres vaksinasi flu juga masih rendah ya, kurang lebih 54.
Kalau internet gratis, ya saya setuju.
Itu tentu akan sangat merugikan bagi kepentingan ya.
Cuman kalau konsumsi banyak jadi apa, nggak juga sih.
Dengan Koordinator Tim Ahli Narkotika BNN, Komjen Polisi Ahwe Lutan.
Dugaan korupsi dan suap rekayasa kewajiban pajak tertagih pada tiga perusahaan.
Workshop-workshop yang akan lebih banyak.
Jadi rame aja gitu gara-gara kayak gitu.
Yang permasalahan apa dan bagaimana mengubahnya.
Deteksi dini terhadap kondisi jamaah, bagaimana ada trackingnya juga mungkin untuk kelompok jamaah yang khusus.
Sisanya masih mengendap di ATG.
Oh damai ajaib dan permai.
Ya, nggak tahu, lupa nama gornya teh apa ya? Bulungan ya kalau nggak salah ya.

Kuncinya adalah memang cara menggoreng tadi itu supaya roti yang kita goreng benar-benar garing seperti ini.
Kayak aku ke tempat dia ke Florida.
Nah, kesempatan yang luar biasa.
Dan ya gue udah bilang ke dia, "Pras, lo harus bounce back."
Keadaan kota itu luar biasa.
Digerakkan memang awalnya oleh sejumlah tokoh Yahudi.
Seabeds that we have, I think it's something like 2 meters every kilometer.
Kalau orang-orang pasti keluarga suka? Suka.
Nah, ini kehilangan sekali stimulasinya.
Bioskop sudah mulai dibuka.
Total ini butuh waktu sekitar 2 hari sampai 3 hari untuk benar-benar mematangkan.
Karena nilai-nilai Islam rahmatan lil alamin yang welas asih itu.
Awalnya nggak ada, bahkan sekarang baru mau dibuka.
Basketnya bagus di sana, terus kayak.
Sebelumnya tidak ada dilema karena pasangan ini menurut saya juga punya legitimasi.
Pasalnya, para pedagang ini memiliki langganan.
Setelah melalui perjalanan panjang perawatan dan panen telur.
Konsep dari nama atau dari apa?
Mengingat harga vaksinnya relatif mahal.
Tapi kan aku nggak pernah nonton Tante Yayu.
Serta pemasangan ornamen lain bernuansa kampung pecinan.
Untuk melihat bagaimana kondisi rumah mereka.
Jadi kalau kita hitung itu siklus gempa buminya.
Kapan lagi lo bisa sedekat itu lo ngerasain jadi, walaupun lo jadi marshal ya.
Dia adalah Allah yang cemburu.
Maka dari itu, bersiaplah sejak dini agar bisa tetap bersaing dalam segala situasi.
Untung ada untung sih. Coba nggak ada untung gitu.
Akhirnya udah gue masukin ke 3 sekolah itu, dan gue terpilihnya di SMA 3.
I love basketball TV on YouTube. I watch.
Lebih mudah, lebih bebas menentukan.
Maka tidak heran jika para pemilik reptil biasanya merasa lebih aman.
Anehnya apa? Pas balik plat nomornya berubah.
Masjid yang terletak di area permukiman padat penduduk ini.
Entah itu pada ibu ataupun pada ayahnya.
Ke pasar induk Cipinang, mereka tidak menemukan beras Thailand produksi mereka ada di pasar.
Kalau misalnya transisi energi 30 tahun gitu ya nantinya.
Dan tidak berteduh di papan reklame.
Kita tahu memang apa ya, ini masih ada momok dua laga terakhir di uji coba ini lawan Libya kemarin.
Ada miss di sana yang pada akhirnya laporan saya ditolak.
Menewaskan suami Frank Kem dan enam pekerja bantuan lainnya.
mengonsumsi madu terlalu banyak dapat menimbulkan penyakit diabetes
Ataukah bentuk tulang-tulang di seputar wajah itu bisa terlihat pada saat kehamilan si ibu.
Sistemnya gue harus di paint, gue harus fokus di sana ya.
Dan juga nanti penetapan yang dilakukan oleh KPU.
Pasti ada apa yang aku laluin tahun-tahun sebelumnya itu.
Terutama yang tinggal di Jalan Sungki ataupun Jalan Sunan karena tidak ada pilihan transportasi yang lain.
Mayoritas iya, tapi tidak semuanya.
Para penumpang yang lolos dari pesawat Japan Airlines Airbus A350.
Tapi yang namanya Kak Pras tuh jago banget ya.
Layanan face recognition boarding ini tersedia di lobi selatan Stasiun Gambir.
Ini jangan disebarluaskan. Di Jakarta Utara, saya bertemu salah satu kaki tangan pemilik modal.
Aspek kesahihan dari pharmaceutical grade-nya.
Cuma yang bikin ini lebih istimewa karena ini ramen kaki lima, jadi suasana makannya rame-rame dengan orang-orang antri duduk di pinggir jalan.
Yang merubah hidup gue lah setelah itu.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19, khususnya di klaster RT hingga RW.
CEO Paul Graham mengakui bahwa mendapatkan keuntungan bukanlah hal yang bisa dilakukan dengan cepat.
Jadi sudah memang dia harus ada perawatan khusus.
Here. I have seen letters, but some.
Dengan rela hati dan setia untuk kemuliaannya.
Cara mengatasi masalahnya adalah dengan cara demikian.
SMA, ya gue lumayan oke lah zaman SMA.
Enggak pernah sih. Berarti ini kerjaan yang dari tahun 2004 sampai sekarang masih jalan dong?
Bila sudah terjadi sleep paralysis disertai dengan narkolepsi,
Sate, sate belum ya, Bu?
Walaupun kan kalau kita ngomong semakin humor, semakin kreatifnya kampanye itu kan juga ada relasinya dengan misalnya keterhubungan internet dan lain-lain.
Kalau bicara mengenai bagaimana tadi bisa mengelola salah satunya mengirit atau pengeluaran-pengeluaran tersier terkait dengan barang-barang impor.
Petugas Margasatwa Regional Pia Curtis mengatakan.
Anda tentu masih ingat dengan saksi kunci.
Got everybody off in a matter of minutes.
Dan 9 kali di jari tangan ini terlihat cukup percaya diri.
Saya kembangkan menjadi Semarang Raya.
Tapi sekarang kita buat sendiri dengan plastik yang kita hasilkan sendiri juga, tapi kita ambil juga dari pengepul sampah kita juga kita ambil dari sana.
Bagaimanapun mereka beralibi bahwa ini.
Sebanyak 385 ribu ton.
Aku masih main sama dia kan di Grand Slam yang French Open, US Open, sama Wimbledon.
Berarti banyak dari sekian banyak itu.
Apabila memang sampai parah pelanggarannya yang mereka harus dideportasi misalnya.
Pengunjung boleh makan di restoran di dalam mal dengan durasi maksimal 30 menit.
Mungkin yang serumnya pagi, toniknya malam, tergantung nanti dokter memberikan yang mana tentunya.
Dari sekedar tangisan saat putus cinta.
Kolamnya diganti dengan kolam yang bersih.
Kalau misalnya kekhawatiran ini kan sebenarnya ada komunikasi.
Waktu itu pokoknya gue dibantai deh sama lu pokoknya.
Dan memang permainannya nggak bisa kebaca. Kapan dia keluar, kadang-kadang.
Kemudian juga isu terkait dengan ekonomi global.
Dan sampai kepada hitung-hitungan, prediksi.
Kalau pick up game kan lebih santai sedikit lah, walaupun serius tapi lebih santai gitu.
Udah tiap hari makan, ketemu tanding, ketemu latihan, ketemu lagi.
Jadi kalau hiu paus ini mereka tidak perlu.
Nah, kita dari panjang gelombangnya.
PeaceGen bergerak di bidang peace building, merawat keberagaman gitu.
Jadi tempat yang mendatangkan pundi-pundi rupiah.
Justru mereka tuh mengekspor loh obat-obatan.
Sementara ragging adalah ritual atau seremoni atau upacara ketika seseorang ingin masuk ke dalam kelompok atau organisasi tertentu.
Mengingat biaya operasionalnya jauh lebih murah dibanding kendaraan konvensional.
Penggemar kuliner rasa-rasanya sudah tidak asing dengan sajian dari bahan dasar satu ini, ikan bawal.
Sosok prajurit TNI ini dulunya merupakan anggota Batalion Infanteri 726 Tamalate.
Seperti datang ke tempat-tempat petilasan-petilasan yang sebenarnya tidak seharusnya dikunjungi itu.
Di akar rumput ini sangat luar biasa.
Tapi di mana aja ya? Salah satunya di Nasi Uduk Gondangdia.
Masih terkait dengan hal ini, pendengar.
Lalu yang ketiga tentu saja sistemnya harus dibuat.
Iya, udah mulai cari yang deket kampus gitu.
Bahwa kader PKB itu ya begitu. Cita-cita Gus Dur, pikiran Gus Dur, perjuangan Gus Dur kita lanjutkan.
Pas mau gue masuk mau SMA itu kan gue bingung kan, gue masuk SMA mana ya, gue bingung.
Pendukung P3 saya rasa untuk Rote ini karena di DPR saja periode yang lalu sudah punya kursi ya Bang ya.
Sebenarnya salah satu keuntungan ketika kita membeli pesawat dari Perancis.
Berarti tahun depan kan masih ada nih Formula E.
Azan berkumandang di Masjid Patok Negoro Plosokuning.
Ajaran Mbah Samin ben tetep sempulur.
Yang satu ini tak kalah populer.
Imam Suripto, Pemalang, Jawa Tengah.
Yang paling unik menurut saya ini adalah air kelapa campur biskuit coklat.
Dan dikembangkan sesuai perkembangan zaman agar menjadi abadi.
Yang namanya dispepsia fungsional, yaitu rasa tidak nyaman di area ulu hati.

Dari awal-awal pandemi berakhir itu 2002, 2003 kita bicara ketidakpastian iklim global.
Jadi kayak saling bertukar ide.
Firmansyah sempat melatih Prastawa di tahun pertama bergabung dengan Aspac Jakarta.
Menteri Perumahan Julie Collins mengatakan Partai Buruh saat ini telah mengajukan rencana undang-undang.
ketua eir claire savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna dibalik tawaran pasar default itu
Bagaimana kemudian masyarakat memaknai ibadah puasa tahun ini?
Berpotensi untuk bereskalasi dan akan menyeret tentu saja banyak negara-negara lain.
Tapi Mas Julfi, kita mau tahu dulu nih, ceritain dulu dong, tinggal di Astana ini sudah berapa lama?
Sebuah badan amal yang berfokus pada pengobatan PTSD.
Squad ini sampai pemilihan 12 nama.
Jadi intinya dalam hubungan apa namanya?
Karena jumlahnya kan banyak sekali, inilah yang menjadi perhatian kita selanjutnya.
Diperkenankan untuk melanjutkan pemberian vaksin PCV tahap kedua dan ketiga di puskesmas atau posyandu selama kondisi bayi dalam keadaan sehat.
Misalnya tindakan kemoterapi. Kan obat kemoterapi itu ada yang murah, ada yang mahal. Pada tingkat
Itu yang membuat mungkin ya mungkin.
Udah gitu sampai akhirnya gue waktu itu masukin 3 sekolah.
Ada hal-hal yang tidak kita inginkan lah.
Di situ mulai ada seleksi alam lagi.
Saya saat ini sudah berada bersama Menteri Luar Negeri.
Persiapan kembali dibukanya rute penerbangan langsung dari luar negeri dilakukan.
Karena bakteri yang terdapat pada air.
Dan kalaupun mereka tahu, oh Indonesia ini adalah daerah ring of fire berpotensi bencana, tapi tidak dengan kita.
Jadi banyak yang harus dilakukan.
Terkadang sulit bagi penduduk kota untuk menemukan tempat di mana mereka dapat bersantai.
Contoh misalnya mau mengkomparasikan satu informasi dengan informasi lainnya.
Enggak, artinya yang diomongkan itu sebenarnya menunjukkan bahwa Bu, please deh.
Terus daya pikat nanti untuk ke masyarakat.
Wisatawan bisa berenang di tempat ini.
Bahkan kotoran sapi di beberapa rumah sudah diolah menjadi biogas.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Lamongan, Jawa Timur.
Sehingga memang untuk periode 1 atau 2 tahun sekali.
Namun tidak mendapat jawaban yang pasti.
Kalau dari sisi tempat tinggal.
Ketika invasinya terjadi gitu.
Mohon untuk tenang, tolong hargai persidangan.
Sehingga ketika mereka memahami dirinya sendiri.
Misal saya ambil contoh, kita investasi alat misalnya puluhan juta itu misalnya contoh.
Mulai dari Surabaya, Yogyakarta, Semarang, bahkan Pulau Dewata Bali.
Karena yang paling penting itu progres permainan selama uji coba ini.
Ketemu apa namanya Franz Beckenbauer, saya tanya Franz Beckenbauer.
Untuk supaya dokter Indonesia itu bisa menjalankan praktek berdasarkan perkembangan teknologi.
Melakukan quality assurance dengan melakukan berbagai tahapan-tahapan.
Gimana? Karena kan gini, sebelum pertandingan.
Apabila dalam neraca itu memang kita sudah hitung akan diperlukan untuk men-top up dari luar negeri.
Jadi kita perbaiki, kita ambil yang keruhnya tadi, lensa tadi.
Seperti yang diterapkan oleh Tokyo, Bangkok, dan Shanghai.
Dari daerah, provinsi, kota.
Jadi kita tetap harus kuat dalam ibadah.
Saya deketin, ya udah saya bongkar aja pakai kunci T gitu.
Terus kebetulan nemu kelapa muda hijau.
Persis sebelah cungkring ada asinan.
Kalau jadi orang gitu kan nggak ada itu.
Sampai berjumpa pada kesempatan yang berikutnya, rekan wanita.
Contohnya misalkan waktu itu aku sempat teman teman aku mungkin yang aku ingat.
Kegiatan pertama pada pagi hari mempersiapkan pakan.
Jadi menurut gue ini saatnya lah PJ juara.
Dan ini akan tergambar dari makanannya kah, dekornya kah, performance-nya kah, atau gimana?
Kerjaannya Mas Fikri ini scientific banget ya, Pak.
Agar setiap mau pakai anggaran besar itu clear gitu loh.
Yang ada. Kenapa? Yang pertama, pertanyaannya C hasil atau C1 yang benar tuh yang mana? Nggak ada hologramnya. Semua orang bisa menduplikasi.
Seperti menyediakan makanan, obat-obatan, dan lainnya.
Siswi kelas 2 SMA ini juga ingin menjadikan musik sebagai profesi di masa depan.
98, kita kembali berharap kembali bahwa demokrasi konstitusional kita bisa kita selamatkan.
Nah, model-model seperti itu yang harus kita selaraskan dengan dokter-dokter yang ada di luar negeri ini.
Punya pemain asing dua duanya pemain.
Demokrasi. Hal ini pun menjadi perhatian.
Kami sudah melakukan langkah yang insya Allah cukup progresif di tahun ini.
Kesadaran masyarakat untuk hidup sehat saat ini semakin meningkat.

Di Victoria, jumlah orang Aborigin dan Torres Strait Islander yang mengalami tunawisma meningkat lebih dari 40%.
Yang gue tahu sekarang tuh pembalap cewek yang serius.
Kali ini lebih dari 500 unit motor setiap hari dikirim menggunakan kargo kereta api. Angka ini
Nah, Pertamina kan saja gitu ya.
penelitian tersebut menemukan bahwa mereka yang juga menerima terapi bcr
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Nah, yang kini kian bertabur di berbagai platform e-commerce juga, termasuk di marketplace.
Kita melakukan kegiatan untuk melakukan efisiensi dari tiga hal tersebut.
Paling eventnya juga Prasmul Olimpik.
Piala Dunia. Terima kasih.
Israel itu sempat cerita kami dengan Pfizer 90% sudah suntik.
Setiap hari Minggu tetap main.
Untuk mengambil tindakan lebih lanjut terhadap perubahan iklim.
Rasa Orchard Road yang ada di Sudirman Thamrin ini, tapi di wilayah lain rasanya Bangla.
Mungkin 60% penduduknya itu sudah etnis Palestina.
Pemerintah menyebut bunga yang ditawarkan Tiongkok lebih murah dibandingkan dengan negara lain.
Akhirnya dibalas sama orang FIBA-nya,
Jadi ini ganja ini kalau misalnya sudah ada.
Sajian pun ditutup dengan ritual penyajian teh hijau ala Jepang.
Nah, setelah itu kan biasanya kita silaturahmi ya.
Maksudnya ini salah satu ya achievement tertinggi juga untuk saya, untuk film Indonesia juga gitu.
Negara-negara seperti Jepang, Korea Selatan, Taiwan, bahkan Thailand sekalipun.
Tapi ketika dengan adanya nyanyian.
Alhamdulillah. Ini pertama kali dalam sejarah Republik kita, kita mempunyai nilai ekspor sampai 34 miliar.
Distrik Itaewon di Seoul, Korea Selatan memang menjadi salah satu pusat hiburan malam yang terkenal.
Delman kini hanya berperan sebagai sarana rekreasi.
Setiap gue nonton episode-nya itu gue selalu kayak amazed, gue selalu merinding, gue selalu berkesan lah.
Bahkan beberapa perusahaan Rusia yang dijadwalkan hadir sudah pulang kembali ke negara mereka.
Terus kata kamu, udah dari dulu kali ya, gua nggak ke lapangan.
Tikus-tikus ini akan disatukan selama 1 hingga 2 pekan ke depan.
Selain berfungsi sebagai tempat bersuci,
Gue lebih penasaran kayak Chicago Bulls.
Kecamatan Lewidamar, Lebak, Banten.
Tak ada lagi celotehan dan aksi jenaka Mbah Minto.
Saat ini Gung Weda sedang mengembangkan sebuah fintech bernama Nabung Tani.

Masih dalam pilot project beberapa karena teknologinya kabarnya mahal dan pendanaan juga nggak mudah gitu. Gitu ya.
Tapi mereka diizinkan kembali karena mereka mempunyai izin tinggal.
Nggak tahu sih itu siapa yang prediksiin.
Kalau ini yang gagah ya, Pak?
Tapi kita selalu bekerja itu dengan mitra.
Membuat Taswean dan para buruh tani tidak mendapat pemasukan.
Seharusnya ini jadi tanggung jawab pemerintah kembali lagi bagaimana mensosialisasikan.
Dan juga itu bisa dilakukan oleh lembaga pemerintah dengan akses langsung ke data Kemensos. Dan
Tadi disinggung mengenai masalah promosi.
Permainan ini berkembang sejak abad kelima masa dinasti Han.
Jadi kayak hubungannya saat sama teammate sama ex teammate.
Ada Kiki Ucup dan juga Weird Genius, Eka Gustiwana, Reza Oktovian dan juga Gerald Liu.
Itu mengalami kenaikan yang cukup tinggi.
Jadi jangan sampai kemudian nanti ada periode lagi di
Karena keterlambatan rujukan ketika ibunya sudah mulai pendarahan dan komplikasi kehamilan baru dirujuk.
Kalau kalian nggak berprestasi ya di situ-situ aja kan.
Menghindari paparan sinar matahari langsung dengan menggunakan payung dan mengatur waktu untuk beraktivitas di luar ruangan.
Tapi bukan berarti merdeka untuk menaikkan ongkos.
Apakah betul kita sudah siap kembali ke sekolah?
Jadi memang konsumsi makanan yang mengandung lemak tinggi dalam jangka waktu yang cukup lama itu
Nah, kalau terjadi kelangkaan, harga 3 kilo juga akan naik.
Nah, saudara-saudara, Alkitab mengatakan
Tempo kerja saya yang melambat membuat api pembakaran jadi mengecil.
Bukan mereka tidak memahami ya.
Kalau menurut supporter peluang ya.
Jenang grendul sendiri merupakan panganan khas yang biasa ditemui di pasar tradisional.
Sehingga fungsi yang sudah ada.
Dalam bentuk gabah kering panen itu 6,15 juta ton.
Cukai Makassar pada Senin lalu.
Oke, kita lihat nanti seperti apa komitmen dari
Pada orang tua. Orang tua biasanya pokoknya ikut lomba ya, coba aja gitu. Bagi kita sederhana, bagi
Demikian tadi laporan Australia.
Yaitu hal yang baik kita gunakan dengan secukupnya.
Udahlah, pada intinya kita jangan menjadi manusia-manusia yang merasa kita telah melakukan kesempurnaan di dunia ini.
Endemi penjuru Indonesia maupun kawin silang hibrida.
Diarahkan atau dipaksa oleh aturan.
Dan brambang atau rempah-rempah.
Atau gerakan nasionalis politik.
Bagian-bagian yang sudah lecet atau mengalami benturan sebelum pengiriman dilakukan. Terakhir,
Terhadap penurunan harga energi.
Jadi gue berharap banyak nih cewek-cewek yang mau jadi apa, pembalap atau pereli gitu.
Dan salah satu waktu itu Xi Jinping di Kazakhstan melakukan penandatanganan.
Usai serah terima hasil investigasi laporan rekomendasi di gedung Komnas HAM Kamis siang tadi.
Artinya ini ada sudah aturan yang.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Tapi publik kan nggak pernah melihat.
Apakah benar begitu ya durasi puasanya sangat lama dan lebih lama dari Indonesia?
Kita masih menggunakan oseltamivir.
Baik warga asing maupun warga Indonesia.
Melalui kuasa Roh Kudus-Mu.
Di klub Perbasi itu ya. Berarti pas SMA itu nggak ada kepikiran sama sekali buat nekunin basket dong ya kak ya?
Iya, itu klub, tapi itu udah klub ke tiga, tapi masih namanya jadi cuma ganti nama sih, pemainnya sama gitu. Iya.
Khusus buat soto, sotoan.
Dan jalan-jalan kota itu dari emas murni bagaikan kaca bening. Jalan.
Kebiasaan baik ini juga ia terapkan pada keluarganya.
Maksudnya lebih kayak konten siapa yang tampil di festival itu ya, kalau kita ngomongin festival after pandemi ya gitu.
Bagaimana supaya bisa lolos ke babak berikutnya.
Tapi 2018 karena kita baru terbentuk, 2019 habis itu nggak, kita juga masih lost gitu ya, kita harus bikin apa sih gitu.
Nggak ada pelatih, kita sebagai pemain.
Selain ikan bakar dan krengsengan kambing, saya pun mengambil menu lainnya yang berada di buffet.
Terus ditingkatkan gitu karena.
Bahwa sebenarnya tanah di kanan dan kiri rel kereta api.
Marilah siapa yang mau.
Kalau gue sejauh ini.
Perempuan asal Ballarat yang hilang.
Penemuan yang dilakukan oleh KNKT.
Mudah-mudahan setelah ini DPR mulai bermunculan tuh.
Karena saya melihat bahwa sensitivitas gender di kepolisian ini masih sangat jauh gitu.
Ya, itu saya berpikir ada pendekatan yang memang harus diadaptasi.
Dan yang terakhir adalah pelaku UMKM.
Tenun merupakan warisan dari leluhur yang dapat menjadi sumber mata pencaharian.
Nah, selain selain saham kan biasanya anak muda sekarang kan tuh juga melek banget sama kripto nih, Mas.
Nah, konsumen itu kan rasional gitu ya.
Seperti saham di pasar modal dan lain sebagainya.
Mungkin saja saudara sudah tertarik kepadanya.
Itu salah satu pusat pelabuhan-pelabuhan.
Tetapi inilah cara terbaik yang bisa Abah lakukan.
Dengan tanjakan yang curam.
Termasuk diet tanpa nasi.
Masih bisa ada cara untuk mencuri motor seperti itu?

Eh, tapi Tan, itu kalau misalnya waktu lu pilih kuliahan itu ya, itu kan kalau Unpad itu berarti Unpad yang nawarin.
Kalau tahun-tahun sebelumnya mungkin dalam satu masjid harus berjarak 1 meter.
Saya mementaskannya pertama kali.

Asosiasi Antropologi Indonesia, Suraya Afif mengatakan.
Juga dari PT Liga Indonesia dan PSSI.
Karena mahasiswa ini mungkin sudah memiliki salah satu.
Menjadi menu andalan di The Langham selama bulan Ramadan.
Sekitar 2,5 sampai 3 kali lipat.
Tepatnya di Desa Kembang Dibus.
Gitu, bikin pengembangan lapangan.
Terus mulai suka tuh ngeliat Erik Sebayang. Oke.
Konsumsi harian gula dalam bentuk makanan dan minuman wajib.
Tetap pembiayaan terbesar itu ada di PBA yang menerima jasa JKN.
Karena aku pernah lawan dia, terus akhirnya oh ya ngobrol.
Itu bisa difungsikan seperti halnya kemarin dari Ciwandan menuju ke pelabuhan yang ada di Bakauheni.
Gangguan pembekuan darah sebelumnya.
Eh Tan, tapi by the way lu gak terlalu nyunda ya?
Kita akan bikin seperti aktivasi gitulah kegiatan.
Berikutnya untuk hewan peliharaan, Anda dapat menitipkannya ke pet shop.
Dan kalau kita bandingkan misalnya dengan 10 dan 5 tahun terakhir, itu nyaris pemerintahan itu minus oposisi.
Mampu berperan banyak dalam kemenangan Aspac Jakarta lantaran kepercayaan dirinya.
Membuat sate tetap laris manis terjual.
Tahun-tahun politik Piala Dunianya.
Dengarkan doa kami. Iya.
Kalau khusus berangkat kan kayaknya sayang juga ya kosnya ya.
Dia bilang, "Oke boleh, kita daftar aja."
Tetapi yang membedakan karena nasinya ini dicampur dengan singkong yang dikeringkan.
Dan mereka rata-rata punya tempat semua.
Salah satunya yaitu adalah tunjangan hari raya.
Melepas tangis di dalam doa.
Itu sudah jelas dan kita sudah antisipasi.
Kita membandingkannya mudik kali ini tuh dengan tahun 2019.
Jadi memang dalam undang-undang kita, undang-undang narkotika,
Nah, kenyataannya kan kita sekarang tidak bisa melihat tuh.
Naikkan tidak terlalu kencang, dia pelan, tapi sudah agak tinggi ini.
Tapi setelah pemilu saya pikir kita bisa banyak menemukan titik temu.
Kalau yang lagi di Yogyakarta bisa jadi arang kopi jos.
Ini saya udah dapat salah satu penjual bubur.
Jangankan dapat medali Olimpik, masuk aja susah.
Mengingat kecenderungan varian Delta ini semakin banyak yang dibandingkan dengan varian yang sebelumnya beredar.
Serta Elizabeth Santosa, psikolog anak dan pendidikan.
Sehingga akses kemungkinan keberadaan motor itu sudah terlalu.
Jadi Mas Heranov, kita semua sepakat bahwa petani kita harus di depan.
Nah, akhirnya kepotong pandemi, abis itu baru aktif nih sekarang.
Kala itu tidak hanya ikan, kalau kita melihat bangunan dari pasar Pabean, di dalamnya itu macam-macam.
One-on-one lessons are very much.
Lumayan banyak banget antusiasnya kayak.
Ya kalau cepat-cepat ya harus ya ini.
Apakah kemudian realokasi refocusing tersebut ini sudah berjalan on track?
Tanam. Sedangkan pasar juga tidak bisa memastikan kualitas, kuantitas, dan kontinuitas produk yang
Itu yang bisa diberikan.
Beberapa warga yang biasa bekerja di kawasan ini mengaku gembira dengan rencana Pemkot.
Dini sebagai sineas muda di industri perfilman tanah air, gimana ngelihat kondisi pandemi yang mau nggak mau juga ikut berdampak?
Kalau terjadi apa-apa dengan tepi barat.
Seperti bahan bakar, setoran ke pemilik PT-PT, makan, dan biaya lain.
Ya, oleh karena itu memang kita memang harus melihat dari kondisi di luar.
Jadi ini PR besarnya di situ. Jadi belum terhubung secara bagus antara tempat dari tempat tujuan ke tempat tujuan akhir. Ya.
Yang penting olahraga ringan dibawa. Iya, iya, iya.
Jadi Synchronize biasa diselenggarakan selama 3 hari.
Misalnya hari ini menunya Kapsalon dari Belanda.
Yang satu mungkin masalah pekerjaan, atau yang satu mungkin masalah lingkungan.
Kalau cuma pembalapnya tiga kan nggak lucu ya gitu.
Ya kayak gue hitungannya telat basket nggak sih?
Wah, itu dibantai habis-habisan cuma ngepoin berapa?
Dan memang permainannya nggak bisa kebaca. Kapan dia keluar, kadang-kadang hilang, kadang-kadang nongol.

Pada hari ini gitu. Jadi keberlanjutan dengan modifikasi pada hal-hal yang memang perlu diperbaiki.
Contoh lain, kesamaannya itu tingkat penetrasi internet di Filipina tinggi 91%, di kita kan 77%, tapi 77% dari 270 jutaan penduduk Indonesia kan 213 juta, lebih besar dari Filipina.
Ini kan udah lewat semua kekeosan kita.
Maksudnya untuk pindah tahun ini ke Kanada.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tim A kan misalnya duitnya banyak.
Karena banyak klaim yang diberikan seolah-olah ini bantuan orang per orang atau kelompok.
Mencemaskan kondisi Ukraina sekarang ya.
Tidak ada orang memiliki kekuatan.
Tapi dan tidak tumpang tindih maupun.
Akibat mengalami stres atau emosional yang meledak-ledak.
Tapi kalau di motorsport itu stigma kalau itu olahraga.
Sehingga kita mengalami ketahanan yang lemah.
Satu rangkuman terkait dengan retribusi persewaan akomodasi jangka pendek di Victoria.
Tapi enggak lah, itu mah kan dia bisa di zoom out.
Berpartisipasi di tiga edisi ya.
Jadi harus jaga protokol kesehatan, jaga diri.
Simple aja. Pembinaan yang hebat.
Jadi langsung perbanyak aja itunya kamera.
Bukan yang kayak ngecilin apa jumlah yang positif.
KRL baru mungkin bisa sampai 50 tahun, 40-50 tahun.
Milik orang Italia yang mempekerjakan warga lokal.
Tapi kita tidak, apa ya, kalau menurut saya itu saya tidak kaget gitu.
Sebenarnya kita di sini. Itu
Tapi dari situ kok malah lebih banyak dapet koneksi juga ya kok ya?
Berdasarkan aturan, besaran uang bonus yang didapat wakil menteri ini bisa mencapai 580 juta rupiah untuk satu periode jabatan.
Kru video AWR dan Kemi Uthman, pembicara serial ini.
Dan gue Abu Christian, kali ini kita sudah masuk episode ke-12.
Kondisi tersebut akhirnya mengakselerasi penggunaan platform digital.
Ini menarik mengenai alternative livelihood itu sendiri.
Kemudian malah menahan pemulihan ekonomi yang lebih cepat.
Yang kedua, kami diberikan tugas langsung oleh Bapak Presiden, dan tugas ini sebenarnya sudah terjadi dalam beberapa hari yang lalu.
Tapi berarti di Salatiga rumah gimana kok?
Jadi memang kita juga karena kita mitra utama CI di Indonesia, Conservation International, kita melanjutkan juga kegiatan mereka yang sebelumnya sudah ada di Indonesia sekitar 30 tahun.
Dan di Medan sendiri itu juga banyak klub-klub lain.
Kemudian kesulitan mendapatkan rumah tinggal yang landed house.
Ia juga optimistis tahun ini IHSG berpotensi menguat.
Selain mendapatkan kritik ya dan juga saran dari pakar keselamatan berkendara.
Saya akan lebih keras ke dia daripada yang lain gitu.
Tertulis pada peraturan pemerintah nomor 74 tahun 2014 tentang angkutan jalan.
Sebetulnya kan seseorang itu idealnya bisa mengambil 30% dari income-nya untuk masa depannya dia.
Penting partai politik seperti ketum-ketum ya, partai politik, bukan, tapi orang per orang dan.
Jadi kita untuk datang untuk melihat mereka di habitat aslinya.
Tapi nanti habis bonus keluar juga senyumnya makin lebar Mas Tera.
Maka dari itu akan dilihat dari CCTV, kemudian traffic counting.
Dan dia tuh salah satu role model juga lah.
Produksi itu ya hari ini akan sangat baik buat petani.
Untuk nutrisi, tanah diberi pupuk organik.
Bagi kami persoalan perempuan ini sangat penting.
Rafito, pembuat knalpot custom di Kemayoran, Jakarta Pusat mengaku.
Kemudian ada tiga ahli pidana dan satu ahli investigasi.
Itu pertanyaan yang masuk ke WhatsApp saya setiap hari.
Itu memang exposure itu perlu.
Lebaran yang tinggal menghitung hari membuat sebagian besar perusahaan ekspedisi semakin
Dapat gaji 10 juta bagi dulu nih.
Mengungguli pasangan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar dengan suara 24,95%.
Narasi yang dibangun itu tentunya syarat akan memuat.
Biro Meteorologi mengatakan daerah-daerah tertentu mungkin akan dilanda curah hujan lebih dari 300 mm dalam beberapa hari ke depan.
Tapi seperti kata Mbak Rifana tadi, ini
Seperti Aziz, setelah 3 jam di dapur,
Kalau yang ABL itu jadi ceritanya gini, memang gue kan ada udah planning mau ke Singapura.
Oke, jadi permainan ini disebut oleh
Bahkan tidak mau berfoto bersama dengan Menlu Rusia.
Antara lain, memiliki visa dan izin tinggal.
Awal Mei 2022, para astronom dunia yang tergabung dalam proyek kolaborasi Event Horizon Telescope dan European Southern Observatory.
Dua kali dalam sehari, para abdi dalem di bagian dapur akan membuat teh yang telah menjadi kebiasaan turun-temurun.
Katakanlah bulu tangkis atau tenis mungkin kan lebih seimbang jumlah atlet perempuan dan laki-laki.
Oke, kita sisihkan dulu tempatnya.
Harus menghadapi situasi di mana harga pangan masih relatif tinggi.
Nah, dari pagi dari jam 6 sampai jam 8, jam 9.
Artinya ketika surat edaran itu dikeluarkan.
Iya, abis itu gue liat, ah apa bola tuh kurang keren gitu gue liat kan.
Kakak beradik yaitu Mas Daril dan Mbak Moira Tirta.
Kita kan lihat sudah ada semacam PDKT ya antara negara-negara Timur Tengah itu dengan Israel.
Sukses dari program vaksin menurut Dr. Gibney.
Karena tidak memiliki trotoar.
Di tengah beberapa bahan pokok memang ada beberapa yang naik, ada juga memang yang kembali stabil.
Namun belum sampai di lokasi, tiba-tiba helikopter tersebut mendarat darurat.
Ataupun reaktif ya, kalau yang antigen itu tidak bisa lagi digunakan dua kali begitu. Oke.
Tapi di sisi lain bagi masyarakat awam mereka khawatir pasti akan berimbas kepada kenaikan harga, komoditas, dan sejumlah kebutuhan pokok lainnya.
Iya, atlet boxing dia dulu.
Bukan kepada Sang Pencipta.
Marilah siapa yang mau.
Pekerjaan yang tidak mudah karena ada teknik menggunakan dua tangan seperti ini.
Ya, ya cuman baru belajar lah, baru main.
Terus yang lain-lain diucapkan.
Berarti ada 139 juta. Sedangkan satu akun dalam satu harinya.
Jadi saya udah moto wedding bulan Desember dan itu tuh udah normal di pernikahan tersebut.
Orang berpikir kita memprotes ini kita seolah-olah jadi kayak anti ibu kota pindah, bukan ya.
Kan survei mereka memang agak berbeda gitu ya.
Jadi kalau pola hidupnya mendukung, maka dia bisa didiagnosis kanker payudara dalam hidupnya.
Hiu paus merupakan ikan yang terbesar di dunia.
Tapi kita coba bandingkan ini kekuatan antara timnas squadnya Sintayong dengan squadnya dari Jesus Casas ini.
Bahwa 03 ini tidak direstui oleh Pak Jokowi.
Jika Anda berpikir untuk berlibur di Victoria,
Itu luar biasa besar, 1.200 triliun per tahun.
Seperti halnya para penganut dan agama dan kepercayaan lainnya seperti yang tadi sudah saya sebutkan.
Jadi pas nyampe tidak ada komplain. Oke. Oke. Tidak lupa foto kondisi motor sebelum dikemas, terutama.
Segera dia ditempatkan dan posisikan untuk dilahirkan di rumah sakit.
Jumlah repetisi dan waktu istirahat antar gerakan ditentukan berdasarkan.
Obat-obatan ini wajib melakukan quality control.
Sehingga teksturnya itu lebih kental dan kita cukup strong dalam rempah-rempahnya.
Kejadian ini juga membuat rumah warga terendam lumpur.
Iya, waktu itu sempet main sama Elang Laut.
Yaitu kepala ikan beong digoreng bersamaan, sementara bagian badan dan ekor juga digoreng terpisah.
Pergi ke rumah sakit, pergi ke apotek, beli obat.
Kalau misalnya kita lihat ya Chen ya, kalau kita lihat rosternya Bali kan sebenarnya kita nggak mau ngomongin jauh dulu ya.
Apa ada yang familiar dengan pedagang yang satu ini? Atau Anda malah salah satu pelanggan setianya?
Oh, ini maksudnya nggak pecah itu.
Dengan Hunger Game, kita tahu bagaimana Hunger Game.
Bahwa secara kontrak insya Allah kita sudah lebih detail, lebih rinci.
Udah masuk ke rumah, bangun dia berdiri.
Dan itu salah satu contohnya gitu. Mungkin itu yang buat pelajaran buat kami ya COVID itu.
Nasi cikur menghadirkan sensasi hangat di kerongkongan.
Pohonnya tinggi besar, nah itu yang mahal tuh bukan buahnya sebenarnya.
CNN Living mendapatkan kesempatan untuk mengintip pabrik salah satu produsen roaster terbesar di Jabodetabek, Omah Peta.
Ya, sangat membantu, sangat membantu dari segi memotivasi sehingga saya sebelum ketemu Beli Agung Weda itu.

Ini bisa terjadi di lingkungan apa pun, termasuk di lingkungan semisal sekolah.
Di kota ini, hidangan mie memang cukup populer dan bisa ditemukan dengan mudah di berbagai rumah makan maupun kedai kopi.
Mengantisipasi bencana alam selama mudik Lebaran.
Lagi-lagi terlihat mudah namun sulit ketika dilakukan.
Kami dari pihak keluarga, terlebih saya kekasih korban, saya mohon.
Ya, proses pembelajaran futuristik ini masih akan terus
Sehingga akses terhadap dukungan dan layanan hukum.
Dan menembus pasar Bandung, Sumedang, Bogor, hingga Jakarta.
Di mana sebetulnya setiap kegagalan gitu ya, kesalahan itu menjadi pembelajaran gitu.
Yang juga kurang efektif sekarang terkait dengan bagaimana undang-undang ini.
Sekali, itu kan tipikal Gibran yang kita kenal selama ini ya.
Satu lawan satu, pemain double ataupun triple.
Kalau saya lihat di sini antrian kendaraan banyak banget.
Sedangkan dalam diktum kedua, KPK meminta pegawai-pegawai ini.
Ya, jadi kalau saya lihat dari dashboard yang ada di Kemenkes ya hari ini.
Saya menyampaikan terima kasih sekali lagi kepada Bapak Hakim, kepada pengacara.
Ya, Mas Nova, melihat apa yang terjadi kemarin di Seoul pada Sabtu malam,
Saat ini, semakin banyak penelitian yang menunjukkan bahwa pengobatan masalah ini adalah cara efektif untuk mengobati gangguan tersebut secara komprehensif.
Sehingga harga per kilonya selisihnya cukup besar tadi.
Nggak pulang ke kota asalku, yaitu Pontianak.
Bahkan antara sahabat-sahabat.
Yang bersurat ke setiap kepala sekolah.
Pengguna media sosial kan banyak anak-anak muda gitu ya.
Kandungan gula yang terdapat dalam makanan dan minuman manis disebut dapat menimbulkan ketergantungan yang tidak disadari karena memberikan sensasi menyenangkan.
Kita apresiasi hakim sudah memutus sesuai dengan tuntutan.
Tapi ini kita langsung berinteraksi dengan alam.
Tempat sampah, tempat duduk, ya, penerangan.
Yang tadi kanker, stroke, ginjal, dan jantung.
Menurut Sindiawati, terdapat informasi yang salah kaprah di tengah masyarakat terkait dengan makan malam.
Essentially. And so when they're looking at the quality of their environment,
Karena beberapa opini dari masyarakat.
Terkait dengan informasi dan transaksi elektronik.
Waduh, ini toh yang besar toh. Ah.
Selama latihan, Mudasir selalu berpesan.
Tapi silakan beri tepuk tangan yang meriah dulu untuk sesi tanya jawab tiga calon presiden ini. Oke. Ya, baik.
Bapak-bapak, terima kasih untuk waktunya malam ini bersama kami di Prime News.
Laurencia Gata, Imam Muhairib, Indramayu,
So the school was terlalu kecil untuk bisa ada tim basket.
Kami mempunyai izin, kami mempunyai izin operasional, dan juga kendaraan-kendaraan yang kami pakai ini semua memenuhi perizinan.
Maka secara natural pasti kalau ada apa-apa di Gaza.
Atau cuma hanya dibuat saja, atau memang kurang beberapa hal, misalnya kurang SDM, kurang teknologi, kurang pengetahuan, ataupun kurang-kurang hal lainnya.
Kali kangkung. Tapi
Kampung Adat Praijing resmi menjadi objek wisata pada 2 Juli 2020.
Meski telah menjadi ampas atau sisa barang yang telah diambil sarinya.
Maka terciptalah nama-nama ini.
Yang dikelola oleh Al Zaytun sendiri.

Tapi kecepatannya masih 42. Nah, ini memang harus diantisipasi pada arus balik. Itu tadi sudah kami sampaikan.
Puasa kurang 2 minggu lah.
Oke, dari berbagai kasus itu,
Yang dari vaksin yang sudah dilemahkan.
Dari Jabodetabek sampai Semarang tadi.
sebenarnya tiga kali di tahun kemarin tahun kalender ke dua ribu dua puluh dua
Habis itu kita udah untuk latihan Agustus nanti.
Di sekitaran pokoknya sejabodetabek Jakarta ya.
Menurut teori para peneliti, salah satu penyebabnya adalah ada kemungkinan.
Pada kelompok anak-anak. Artinya memang benar bahwa varian Delta ini lebih rentan terhadap anak-anak dan kaum remaja.
Oke, jadi ini persiapannya cukup pakai helm sama kayak tas gitu ya.
Satu persiapan untuk hidup mendatang?
Semua berawal dari buruknya perencanaan.
Bagaimana sebetulnya kita menakar potensi pelemahan yang masih akan berlangsung di sejumlah instrumen keuangan di pasar keuangan kita?
Jadi memang terbukti itu juga efisien.
Memberikan masyarakat yang memang berhak mendapatkan LPG 3 kg ini.

Jadi kami bertani jadi lebih mudah dan lebih murah.
Dan juga kita sama-sama membangun sesuatu.
Akan ada algoritma khusus yang menghitung perkiraan panen.
Yang paling penting adalah kita sebagai manusia tidak merusak lingkungan dan alam.
Salah satu di antaranya ada batu yang terbesar dan terletak di tengah danau.
Dari perbedaan agama itu saling mengerti kenapa ada perbedaan itu.
Ingin nanti membuat karya-karya selanjutnya.
Untuk 3 lembar kain tenun, ia hanya dibayar sebesar
Reformasi, amandemen ada karena reformasi, pemilihan presiden langsung juga ada karena reformasi.
Sampai dengan tanggal 3 itu komposisi tempat duduknya penjualan 40 sudah sampai 60%.
Yang di-post foto ngedunknya itu semua.
Kan feel-nya simulator zaman sekarang kan udah sama.
Di mana potensi pergerakan pada puncak arus mudik hingga mencapai 26,6 juta orang.
Dibangun sejak 1941, goa ini terlihat masih kokoh.
Anda dapat ini apa ati kayaknya ampela.
Tiap mungkin menjelang buka puasa ini berarti jam-jam 2 siang ya kalau nggak salah?
Kemudian untuk premi asuransi 10% dan biaya hidup itu 5%.
Tetap ada saling hormat menghormatinya tetap ada ya.
Karena persaingannya, saya tahu persaingannya sangat ketat.
Coach Syarel Hasan. Sekarang ini sih manajer di Prawira.
Atau meningkatkan juga bagaimana daya beli masyarakat.
Win, Anda diminta untuk menjadwal akan mendapatkan vaksin, jadi silahkan.
Ya, makanya itu juga untuk pemerintah lebih memperhatikan nih.
Karena masih semuanya masih dalam pemeriksaan.
Uang negara kan gitu. Kenapa? Karena.
Harusnya 25, dikeluarkan berita acara tanggal 27.
Dengan menggunakan trap bisa juga, atau dengan menggunakan alat.
Udah memastikan diri lolos ke playoff.
Dan diminta semua masyarakat untuk melakukan tes dua kali dalam seminggu.
Tapi sejauh ini sudah ada koordinasi komunikasi dengan tim investigasi, MUI?
Pertanyaannya nih Mbak, pasca debat, singkat dulu di awal nih ya. Siapa sih Mbak yang paling berjaya di jagat maya di antara mereka bertiga ini?
Ada 4.900-an lah yang nggak punya EKTP.
Berada di Jalan Perwakilan dan menjadi otoritas Kemantren Danurejan.
Dan juga tambahkan bumbu-bumbu seperti ada pakai jahe, bisa juga pakai daun jeruk juga ketika lagi diungkep lah dalam tanda kutip.
Nggak ada gitu kan. Nah, kemudian.
Mau hoaxnya sedahsyat apa, kalau kitanya punya critical thinking, lewat lah.
Ini saya bacakan, Maluku 4,2%, Jatim 4,1%, Kalbar 4%, DIY 4%,
Ku tetap pada salib.
Sehingga tak heran jika ia sangat mahir bermain basket.
Nah, jadi itu di beberapa negara itu dilakukan.
Dan namun dari pihak KPU tidak hadir dengan alasan yang sudah disampaikan.
Marilah kita satu di dalam doa.
Sudah berhasil kita pakai 3 lajur.
Dan semuanya harus sudah dapat diverifikasi.

Dan thank you juga udah 10K di Instagram.
Artinya dua sisi mata uang ya Mas ya.
It's an area that's actually seen a couple of stranding events in the past, and I guess kind
dalam jangka panjang cara yang kita lakukan untuk meningkatkan keuntungan adalah membangun lebih banyak rumah
Ikut deg-degan. Jadi walaupun gak ikut debat tapi ikut deg-degan.
Cita-cita Indonesia memiliki ibu kota baru yang bersinergi dengan alam memanglah mulia.
Yang sebenarnya kami juga sudah melihat kondisi penyeberangan pada hari Jumat, Sabtu, Minggu sampai dengan Senin.
Apakah alih teknologinya bagaimana?
Menurutnya, bahan baku untuk isian dan bumbu yang digunakan.
Terutama Copenhagen di sini kan multicultural dan banyak.
Indonesia Syifa Hanifah yang melaporkan langsung dari Dukuh Atas.
Sehingga tentu kalau pengendalian COVID ini tidak bisa kita tanggulangi.
Representasi NU itu hidup kembali kartunya.
Dan sore hari ini saya akan berbincang dengan jurnalis senior sepak bola Tommy Welly.
Dan 7,2 gram protein.
Ada yang sudah istirahat apa segala macam.
Emang saatnya waktunya udah berpisah sih.
Kuliner ini jadi salah satu buruan pembeli yang melintas di Batang.
Tapi kalau dia zona merah, maka dia tidak boleh keluar.
Mesin dengan putaran rendah selama 30 menit.
Pada waktu dan gelombang yang sama.
Bahwa di balik bakpia yang dikenal sebagai oleh-oleh khas Yogyakarta,
Tidak terbukaan Pak soal harga komponen PCR begitu ya ke publik.
Sup yang terbuat dari tok ya, kue beras tadi.
Tapi juga mempunyai fungsi sosial.
Masih banyak puskesmas-puskesmas yang belum ada dokternya.
Setelah semuanya matang dan siap, tinggal siap-siap menuju ke tempat berjualan di Pasar Karanglewas.
Kita cukup optimis sambil kita mengawal tentunya jadwal kedatangan vaksin vaksin ini.
Jadi tolong dipertimbangkan bahwa di masa depan kalau KRL-nya semuanya harus baru, maka itu akan ada konsekuensi di biaya operasionalnya KCI yang akan naik.
Kami coba tinggal yang kilometer 49 Padaleunyi tadi kita sedang menunggu dari persetujuan PUPR.
Jadi lebih juicy lah ya.
Termasuk pemilihan kepala daerah.
Kepentingan elit bisnis, kepentingan birokrat, elit politik juga.
Yang dapat menyebabkan gejala maag itu menjadi semakin berat.
Tapi yang menarik adalah negara-negara Uni Eropa.
Jadi dulu tuh waktu aku masih di sini, kan sekarang aku udah di apartemen ya.
Yang kita kerjakan misalnya membangun air bersih misalnya di Kepulauan Seribu supaya mereka dapat air yang sehat.
Sama seperti kulit sintetis pada umumnya gitu.
Kita habis dari luar kota atau luar negeri, kita taruh-taruh di situ gitu.
Kesalahan perumusan hukum dan.
Jadi misalnya ada mereka tertangkap jaring atau terikat kail di perikanan di laut lepas.
Pada putusan MK bahwa sudah berjalan dengan adil.
Permendikbud itu tidak menyertakan otoritas penegakan hukum dalam hal ini Polri sebagai salah satu pihak yang dilibatkan.
Sedangkan ganja yang dari Indonesia ini.
Apa pun pilihan Anda, hasilnya akan tetap memiliki manfaat.
Bahwa Allah yang memberikan kuasa
Kita biasanya kalau mau nitip itu ya pasti karena ada keperluan, makanya kita mesti tinggal.
Kalau Anda merasakannya, apakah ini timbul suatu keberuntungan tersendiri bagi Anda?
Kemudian menghadirkannya ke Indonesia untuk bersaing dengan minuman manis yang kalorinya lebih tinggi.
Dan yang ketiga, kalau memang Anda tidak bisa menahan diri dengan bantuan pinjaman-pinjaman tersebut,
Bencana hidrometeorologi di Jawa Timur.
Melengkapi 6 tim lain yang udah lebih dulu lolos ke babak playoff musim ini. Coba bisa disebutin aja gak, Chen?
Itu juga nggak ada dampaknya, nggak ada efeknya sama sekali gitu.
Atau mungkin selama ini kok nggak bersemangat gitu ya.
Jadi mungkin mencicil 6 bulan tapi menggunakan mesin cucinya 5 tahun.
Baik kualitas penyuluhan, edukasi maupun pelayanan di posyandu.
Selain itu, untuk menghindari penumpukan kendaraan di beberapa pelabuhan penyeberangan.
Harusnya dari 2009 sampai 2014 kalau gue nyerah bisa dong.
Kalau Althof nggak bisa terus compete.
Ada rahasianya nggak, Pak Boas?
Di Surabaya, jumlah peserta didik SD sebanyak 224 ribu.
Jadi pengunjungnya cukup banyak.
Hal ini untuk memudahkan masyarakat mengetahui jumlah gula yang dikonsumsi.
Selain itu, Erin juga mengembangkan kerajinan lainnya dengan membuat buket bunga dan hampers.
Jadi ini sebuah angka yang menurut saya akan sangat berpengaruh ya pada persepsi terutama di kalangan milenial dan Gen Z.
Karena harus di hidung dan juga tenggorokan begitu.
La ikraha fiddin, tidak ada paksaan dalam agama.
Ayo udah nyumbang aja tok kita gitu.
Bahkan ganja masuk dalam golongan satu.
Bahwa ada hal serius ya yang perlu diklarifikasi kepada keempat.
Dengan tadi data yang kita lampirkan.
Dengan total 112 korban yang mayoritas dialami oleh aktivis dan akademisi.
Mungkin saat ini DP-nya dikecilin.
Namun, bagi warga lansia yang mempunyai riwayat penyakit tertentu,
Memang hal yang perlu kita pertimbangkan adalah biaya-biayanya.
Anna Mariana adalah satu dari sejumlah warga desa Sekip.
Dan dengarkan, ini paling penting, saudara, penting.
Setelah itu dipadu dengan perkedel, bihun, irisan daun bawang, lalu disiram kuah soto bening, lengkap dengan gaji atau lemak sapi.
Penjualan aset kepada PT Latexindo.
Ia mengatakan platform seperti Airbnb dan juga Stayz.
Ya, PHRI Bali sejak awal sudah dilibatkan, sama halnya pada waktu G20 itu pada saat APEC.
Karena SMA itu ternyata SMA yang jago banget main basketnya.
Potongan udang. Sebagai pelengkap, makanan ini disajikan dengan tambahan sayur cincang kangkung.
Nah, inilah yang kemudian harus dibenahi karena.
Cuman gara-gara kunci kontak kayak gitu ya kan.
Di antaranya es kopi susu etawa dan kopi latte etawa yang dinamakan Kopi Tawa.
Merupakan warga lingkungan Gajah Oling, Kelurahan Temenggungan, Banyuwangi, Jawa Timur.
Menginstruksikan 30 Agustus ya.
Dan waktu ada sidang darurat.
Habis ini kita mau jemur sebentar, setelah itu dikasih makan lagi. Oh, oke.
Saat mendarat di Bandara Haneda di Tokyo.
Jadi, saya pikir tidak ada yang tidak akan mau berada di sana.
Lain kali jangan mangkal di sini ya Pak ya, kan kesian yang jalan kaki nanti susah.
Perintah seorang, ya, perintah kepada orang yang beriman, orang muslim untuk selamanya mengucapkan syukur.
Tapi tahun depan lah memang harus dikuatkan lagi untuk memperbanyak public transport ke daerah-daerah.
Dana yang dihasilkan dari retribusi ini akan membantu mendanai perumahan sosial dan perumahan yang terjangkau.
Rasanya yang lezat dibarengi harga yang terjangkau membuat mie Bangladesh laris manis diserbu pengunjung.
Terutama concern saya adalah mengenai kemanusiaan dulu.
Hasil dari pengaturan autopilot ini bisa terlihat atau muncul di
Sama Coach Milos di Indonesia Patriots. Berarti secara sistem dia udah nggak terlalu banyak ngotak-ngatik lagi lah kalau menurut gua ya. Udah nggak terlalu banyak ngotak-ngatik lagi, udah cukup klop gitu secara sistem kan kurang lebih juga sama. Iya. Indonesia.
Bukan jalan protokol, tapi ya kita agak mengganggu juga.
Jadi kita hari ini kita yang berkunjung ke salah satu legenda badminton Indonesia.
Ya, laku ritual yang kemudian seakan-akan itu memberi basis keyakinan bagi seseorang bahwa untuk terpilih maka itu jalannya.
Titik-titik yang menjadi prioritas pembangunan.
Saya melangkah, saya tidak pernah ada rasa ragu.
Jimmy Chandra, Arif Yunan, Jakarta.
Estimasi kerugian ekonomi akibat banjir tahunan di pesisir Jakarta mencapai 2,1 triliun rupiah per tahun.
Berusaha secara maksimal agar fisik e-KTP ini dipegang.
Karena gue banyak juga yang gue kerjain sih. Gitu.
Mestinya kan kalau di atas kertas itu.
Masalah menyetujui atau memverifikasi apa kata.
Paling tidak sudah bye-bye resesi begitu ya, Bang Faisal.
Saya sampai lupa kalau harus antri untuk mendapatkan cakwe ini.
Supaya mereka kemudian tidak mengalami sisi yang lebih gawat lagi nanti.
Nah, setelah hampir 2 tahun produktivitas pekerja seni melesu, para musisi kini bangkit kembali beradaptasi dengan pandemi.
Bicara dengan negara-negara Eropa.
Nah, oleh karena itu kita tadi menyiapkan fungsional, juga menyiapkan armada-armada.
Kemudian Anda harus melengkapi data diri dan klik lanjutkan. Anda bisa memilih pecahan uang yang diinginkan.
Atau memang ini murni dari publik yang menciptakan kata gemoy?
Lebih malah mengagetkan juga buat kita pelaku usaha ya di asosiasi.
Viewers YouTube gue justru nggak tahu Urban itu adalah sebuah brand, nggak tahu.
namun mahkamah konstitusi tetap mengabulkan uji materi nomor sembilan puluh tahun dua ribu dua puluh tiga
Di pemerintah ya bagaimana membangun partisipasi masyarakat di bidang itu gitu.
Yang terakhir adalah Masjid Paroknegoro Mlangi yang berada di sisi barat.
Ibu kota negara Nusantara diklaim akan menjadi kota hutan.
Dan telah menyiapkan strategi mengatasi rob di ibu kota.
Di 3 pertandingan sekaligus gitu ya sebelum comeback ya. Tapi yang akhirnya lu comeback di 2010 berarti ya. Betul.
Kita akan coba cetak dan kita lihat animo masyarakat, kita coba untuk mengikuti.
Salah satunya Hakim Saldi Isra.
Di Redis kurang lebih 290 hektar.

Ini lembaran nori yang gampang banget dicari.
Oke, ada program dari pelatih lu mungkin?
Terus yang kedua, pihak Kapolri pun melakukan pengawasan seperti itu.
Sebab bila terkena air hujan, kerupuk nantinya tidak bisa mengembang dengan maksimal ketika digoreng.
Even if it's not team stuff, at least it's getting better a little bit.
Bandingin dengan yang kelihatan yang disita sama KPK.
Selanjutnya, baterai-baterai yang telah habis daya pakainya akan melalui proses daur ulang.
Jadi pas disajikan masih benar-benar panas.
Jadi dia nge-DM, gue udah follow dia, cuman dia kayak mungkin nggak follow back atau apa, gue lupa.
Banyak sekali komitmen mereka yang sudah mengangkat isu ini menjadi.
Pinggiran jalan ini banyak banget lesehan-lesehan yang menurut gue harganya itu di luar nalar.
Kalau kita lihat dari tahun-tahun sebelumnya.
Bagaimana kemudian persyaratan-persyaratan barang import yang masuk.
Manfaat mempelajari alat musik saat masih kanak-kanak atau orang dewasa tidak ada habisnya.
Atau tidak berpapasan dengan orang lain.
Nah, kemudian apakah yang sudah punya TV digital bagaimana caranya biar bisa mendapatkan sambungan TV digital seperti itu?
Diharapkan tanaman anggur di kampung ini bisa mendongkrak perekonomian warga Neglasari.
Ada kurang lebih 7 tujuan reforma agraria.
Yakni kepingan emas batangan berdesain khusus tiga dimensi dengan berat 5 gram.
Atau bisa ditempuh selama 60 menit dengan berkendara dari pusat kota Pangkal Pinang.
Gue juga awalnya kan mulai nggak.
Untuk sistem pemilu yang efektif dan efisien itu jauh itu.
Namun di toko ini sang pemilik toko bingung saat kami akan membayar dengan uang 75.000 baru.
Juga didesain dengan sejumlah halang rintang dari batu dan kayu yang cukup menantang.
Kasus penganiayaan Mario Dendi.
Untuk memasukkan wakilnya dari elemen NU.
Jika dibandingkan dengan orkestrasi kepaduan dari timnas Indonesia.
Kepada konten kreator kebijakan ini.
Menjadi salah satu aset jualan nih.
Silakan Pak Prabowo, waktunya 1 menit.
Yang dapat menghentikan kekerasan.
Dan Perpu itu kita juga harus ingat, menurut Konstitusi UUD 45.
Nah, jadi dari demografi itu terlihat bahwa netizen perempuan itu paling banyak memberikan dukungan kepada Prabowo.
Jawaban saya, jawaban seorang anak Betawi, kalau dari ente mah emang gue pikirin.
Perdana Menteri Anthony Albanese telah mengumumkan Samantha Mostyn AO akan menjadi Gubernur Jenderal Australia ke-20.
Jadi kalau daerah itu hijau, kuning, merah, kemudian ya tidak yakin benar-benar menggambarkan itu hijau atau kuning atau orange atau merah begitu.
Sudah disiapkan dari Bu Menteri Keuangan 34 triliun.
Dan ini sekarang kita langsung kenalin aja nih, Cen.
Nggak menyasar wilayah konflik Danau Toba.
Pari yang sudah berjualan soto sejak tahun 1988 ini tampak tak berhenti melayani pelanggan.
Des Endan menyajikan roti sehat seperti sourdough maupun kudapan khas Azerbaijan dan Turki lainnya.
Kali ini kita datengin yang langsung seniornya nih, Bo.
Salah satu masjid tua di Yogyakarta.
Sebab Tuhan akan memandang bersalah.
Mengingat setelah 3 tahun pandemi.
Terlihat penurunan global dalam beberapa program vaksinasi.
Dan kapan kira-kira akan menaikkan harga beras?
Tetapi jikalau engkau ingin masuk ke dalam hidup,
Yang seharusnya ada 16 dokter, dokternya hanya satu orang.
Itu mereka terbang ke mana-mana.
Dan juga masukan untuk evaluasi terkait dengan sistem keamanan dan juga keselamatan dan juga kesiapan dari moda transportasi LRT.
Akhirnya kalau di DK itu kan 15.
Internal juga lagi rame soal kasus Sambo dan Teddy Minahasa.
Setiap sachet menu bisa dibeli dengan harga Rp18.000 sampai Rp30.000 tergantung jenisnya.
Ya, perilaku perundungan ini biasanya apakah bisa menular ya, Mas Reza, dari satu anak ke anak lain?
Namun ukuran mencit jauh lebih kecil dengan panjang 12 hingga 20 cm.
Hidup serba kekurangan tidak membuat Abah berpikir untuk meminta-minta dan mengharap belas kasihan dari orang-orang.
Berbicara mengenai kedatangan Kristus yang sudah lebih dekat daripada ketika kita mula-mula mendengarkan akan firman bahwa kedatangan Kristus itu sudah dekat.
Dan ini dapat merupakan pemaparan yang mengejutkan banyak orang.
Petugas mengaku sebelumnya sudah memberikan imbauan untuk tidak menerbangkan balon tanpa awak karena bisa membahayakan.
dari rumah kontrakan 4 pintu ini.
Ada dua varian menu yang dijual di kedai ini, yaitu ramen kuah dan ramen kering.
Dan di situ beliau dengan sangat gamblang menyampaikan visi misi dan program kerjanya.
Burung kayak burung hantu itu burung predator. Gitu.
Nah, bagaimana kita merangkul mereka? Ya.
Pertama-tama, tanah liat dimasukkan ke dalam mesin penggiling agar menjadi halus sempurna.
Barangkali mencoba untuk menunjukkan karakter asli sehingga dalam proses negosiasi kompromi juga menjadi terganggu.
Jadi saya kira saya pesimis sekali DPR bisa melakukan sesuatu yang substantif.
Namun, seperti yang dikatakan 1 Korintus,
Paling sedikit tiga kasus penyakit yang paling menular ini tercatat di Sydney, Melbourne, Brisbane, dan ACT.
Quite as lovely as just getting what you need from your garden. And I
Proses pembangunan lintasan sepanjang 1 km yang akan dipakai untuk kejuaraan UCI Mountain Bike Eliminator World Cup 2022 ini.
Sekarang saya berada di Rawagede. Rawagede ini merupakan salah satu wisata primadona di Kecamatan Sukamakmur.
Hal inilah yang membuat pasar Pabean menjadi tidak biasa.
Akan lebih aman jika regulatornya dilepas.
Kementerian Kesehatan saya kira sudah punya leveling tentang.
Jatuh telurnya. Saya kurang fokus nih.
Dan siapa sangka sebuah konter atau toko pulsa di Lombok tiba-tiba diserbu para pebalap MotoGP yang ingin membeli kartu perdana.
Kali ini saya akan mengunjungi Pulau Misool.
Tapi yang disadari oleh para klinisi sekarang adalah.
Masalahnya pada saat satu orang ini berpenghasilan mungkin agak
Tutorial program. And obviously people can contact Guitars Gathering Dust directly. And
Atau khawatir mereka menunjukkan gejala.
Kulo nuwun untuk meminta izin bertugas di Kota Solo.
Dan jangan pernah kau menyalahkan dia, menghakimi dia.
Bagaimana satu sama lain itu merasakan saling membutuhkan.
Selamat malam dari Copenhagen.
Masih penasaran dengan pola kerja para komplotan curanmor asal Tambora ini?
Kendaraan yang melanggar parkir atau parkir sembarangan di area badan jalan.
Atau bisa juga kartunya itu dibuat barcode gitu ya.
Di satu dekade terakhir.
Pencarian bakat untuk PON 2016 Jabar.
Selain membantu produsen telur asin mendapat pelatihan dan uji coba laboratorium.
Maka kalau kemudian kami bisa mendapatkan layanan baik, maka kami merasa nyaman, kami senang, dan hidup kami akan lebih panjang.
Kita sudah lama menunggu.
Setelah itu pinter-pinterlah bermain.
Ya aku mau memfasilitasi mereka mau jadi apa.
So significantly during the pandemic were decisions of the states and territories.
Tapi karena dia dibungkus oleh daun pisang.
Dan kali ini ada 102 juta data warga Indonesia dari Kementerian Sosial yang diduga kemudian diumumkan kepada publik dan dijual.
Kepolisian telah menyiapkan strategi untuk menghindari penumpukan kendaraan pemudik.
Dan kemudian mendapatkan tanggapan sama netizen.
Hati gue tuh nggak di basket banget deh.
Instruksi Mas Menteri ya, 30 Agustus nanti.
Juga basketnya kan biasa-biasa aja kan.
Nah, di sini mereka bisa berkarya, bisa melukis dan juga menggambar sambil diet gadget.
Pras pun menjadi pemain terbaik dan penentu kemenangan di tahun 2000.
Tadi anggota dari Komisi 3 DPR dari fraksi Golkar.
Warga harus menerobos banjir untuk dapat keluar masuk permukiman mereka.
Ketiga buah hatinya untuk ikut aneka lomba sejak usia dini. Jadi terserah dia. Jadi kita ngikutin.
Perbaikan total semuanya sekitar 70 total.
Adalah letusan dari Gunung Toba di Sumatera Utara.
Mohon untuk pada pengunjung untuk tenang atau kami bisa perintahkan untuk saudara dikeluarkan.
Yang pertama itu adalah consumer yang sifatnya consumer loan.
Nah, komen itu kan ada negatif, ada positif.
Saat ini hasil serat daun nanas sudah tembus ke sejumlah negara.
Kalau lensanya sudah tidak maksimal bisa mengkoreksi.
Jadi presiden menegur para menteri karena komunikasinya dan sosialisasinya ke
Kalau pelaku UMKM-nya kolaps.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Erlangga Hartarto memastikan.
Dan untuk Sabtu ini kita ada media forum.
Seruan ini tertuang dalam surat edaran pimpinan pusat Muhammadiyah.
Kadang-kadang pedoknya ada AC-nya, pipisnya ada toiletnya di gedungnya. Toiletnya.
Lalu sepertinya solusinya tidak cukup efektif, Pak.
Jadi kalau pas lagi jangan langsung nasi padang masuk itu jangan.
Sakitnya pernah sampai nggak bisa bangun, sampai sesek nafas gitu.
Atau di negara-negara lain lah, internasional.
Masih terdapat juga orang yang tidak dapat divaksinasi.
Sungguh sebuah contoh tentang menghormati siapa yang membesarkannya.
Baik yang bersifat pribadi.
Hanya berlaku bagi pedagang luar negeri di marketplace cross border dan tidak berlaku bagi pedagang impor lewat jalur importasi umum.
Jangan sampai Pak Prabowo membawa orang-orang toksik ke dalam kabinetnya, ini mengacu ke siapa?
Saling menjatuhkan dengan motif-motif personal, saya bilang enggak.
Lebih dari 100 orang tewas dan lebih dari 500 orang luka-luka.
Terus berarti akhirnya lebih baik off medsos dulu, fokus ke pertandingan.
Karena aku masih pasangan sama Grace kalau nggak salah.
Pemerintah Provinsi Bali berencana menerbitkan aturan baru tentang larangan wisatawan menyewa sepeda motor.
Zaman sekarang kan, atlet-atlet zaman sekarang nih.
Oke, ini pengulangan kesekian kalinya, artinya pemerintah dan instansi terkait gagal untuk melindungi anak-anak.
Sehingga berbukalah dengan yang manis ini nggak selalu dengan kurma.
Dari waktunya yang tak ternilai.
Melimpah.
Selanjutnya yang kedua adalah cari tahu banyaknya makanan dan minuman.
Perbedaan posisi sangat lebar, sangat dalam.
Di mana mereka merasa bahwa ini MK memberikan putusan yang akhirnya memberikan payung hukum bagi nepotisme.
Dia kayak mereka itu kalau kayak gitu.
Mahasiswa dari luar daerah yang sedang belajar di Kota Pahlawan pun
Setelah ini, dorokdok digoreng ke minyak panas.
Setelah daun ubi dan bahan lainnya halus serta tercampur sempurna.
Sehingga Anda juga menikmati nih adanya insentif-insentif perpajakan di dalamnya.

Di sektor keuangan kita punya undang-undang pengembangan dan penguatan sektor keuangan.
Waalaikumsalam, selamat pagi waktu Kazakhstan, Mas Iqbal dan Mbak Megi.
Meningkat tapi tidak terlalu banyak.
Hidup kekal di surga.
Terlebih bila berkendara di jalan tol dengan jalur lurus.
Karena udah ada landasan hukumnya nih.
Dari usahanya itu, kini kebunnya jauh lebih produktif.
Kita tidak mempunyai waktu, tidak sesaat.
Saya izinin kamu untuk main di Bali United.
Jadi kalau dia punya mobil manual tuh gue nggak kepake sama gue.
Kalau nilainya apa semua pada bagus.
Dan itu kalau kita lihat dari sisi demografi ya, Mbak.

Jadi ya sekitar 6 sampai 7 bulan.
Biak adalah pengekspor ikan tuna terbesar di Papua.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu untuk mengikuti azan maghrib.
Masih junior lah ya itu ya hitungannya ya. Iya. Oke.
Iya, kenal itu main basket mulai dari SD kelas 6.
Strategi-strategi yang kita lakukan. Ya.
Terus berubah lagi jadi sekarang udah Kim. Kim.
Ya, saya baru keluar dari exit tol Sumberjaya di Majalengka.
Entah hobi, entah pernah nembak gitu.
Misalnya dia ada 5 seri, 5 seri gitu setahun gitu.
Sudah ada kenaikan dan sudah disesuaikan, dan tadi saya juga lapor ke Pak Menko dan Pak Menteri.
Namun ketika masuk ke dalam dan melihat papan harga, pengunjung akan tercengang.
Yang lain sampun, saya masih ada teknik lagi.
Karena itu liga, open run terakhir itu.
Tetapi dari masyarakat olahraga sendiri bisa meninggikan status sosialnya gitu.
Nampaknya Bapak belum menjawab pertanyaan kami.
Pada waktu itu Amerika Serikat belum membuka penjualan alutsista ke Indonesia.
Sehingga ini memang sangat ramah bagi para lansia, kemudian juga difabel seperti itu.
Nah, di Bali ini, wisatawan yang datang ke Bali ini kan tidak semuanya di-handle oleh biro perjalanan wisata.
Nah, untuk perbedaan sendiri yang mendasar pastilah penganannya, makanannya.
Menekan laju infeksi begitu?
Lo mau kotor-kotor, lo mau debu-debu, lo mau kena.
Mereka justru menjadikan Kabupaten Karangasem, Bali sebagai daerah tujuan.
Ke Qatar saat ini. Antara lain.
Kali ini saya tertarik ingin melihat proses pembuatan bubur kacang hijau.
Nah, mudah-mudahan semuanya berjalan lancar.
Ketika kita berbicara mengenai murka Tuhan,
Membuat proklamasi Cirebon tidak bergema di seantero Nusantara.
Ada undang-undang TPKS, ada juga RUU pengasuhan anak yang sampai sekarang payung hukumnya belum jelas.
Sering merasa haus, mudah mengantuk, cepat lelah, penglihatan kabur.
Karena tidak dapat dipungkiri, tempat ini menjadi salah satu identitas kota Surabaya.
Jadi sekarang ketika kita memiliki 10 perintah yang segar dalam pikiran kita,
Ada kurang lebih 8 atlet Indonesia yang berlaga dalam Krui Pro 2022 ini yang masuk ke babak 32 besar.
Inilah yang dapat memperbesar resiko seseorang menjadi batuk hingga radang tenggorokan.
Untuk advokasi narkotika kesehatan mengajukan gugatan uji materi Undang-Undang Narkotika ini apa, Mbak Tita?
Karena memang tadi indikator inflasi juga belum keluar.
Menurunkannya pun tidak sembarang pemirsa.
Ya secara artistik, secara kebutuhan cerita, kebutuhan film memang saya banyak temukan di tempat itu gitu.
Salah satunya adalah melakukan pemanasan dan peregangan dengan benar.
Itu malam mungkin jam 10, antara jam 8 sampai jam 10 itu baru diantar. Dan itu pun.
Dan hasilnya juara dunia gitu kan. Indonesia.
Ya gue gak bisa nih ikut-ikut trik gini nih gitu.
Dan dibutuhkan dana sekitar Rp23,8 triliun untuk memenuhi cakupan 100%
Tanpa dibicarakan dengan Cak Imin.
Dari kita hore-hore jadi pendiam gitu kan.
Yang ketiga tentunya Garuda Wisnu sudah merupakan ikon Bali.
Bahwa singgasana Allah berada di atas air.
Diedarkan atau dibeli oleh industri yang mana lagi.
Hingga harus kehilangan uang Rp800.000.
Hingga teknologi carbon plate yang disematkan.
Kalau memang berada di zona sesar, itu bukan berarti tidak boleh dibangun, tetapi cara membangunnya harus benar ya.
Konon banyak yang berpandangan gaya hidup eco-friendly relatif mahal.
Yang mana saat ini jamak dilakukan oleh anak.
Untuk itu, dalam kasus yang terjadi
Dan kesenjangan ini semakin meningkat sejak terjadi pandemi.
Jadi kalau disenderin atau dipakai pedok, jadi dia lebih kelihatan menarik dan jadi favorit jadi anak-anak dilihatnya enak.
Jadi pengawasan itu berjalan dengan baik.
Bedanya, resep racikan lotek ini sudah bertahan selama 3 generasi.
Itu akan melahirkan bayi-bayi yang sehat, yang kuat.
Dengan asap yang mengepul, Pak Ri memilah ati, limpa, usus, dan aneka jeroan lain.
Tetapi karena pasti perhitungannya ini adalah soal target lolos.
Ini sebelah cawapres belum muncul kan. Nah, itu tunggu. Ya.
Yang menjadi sumber utama dari permasalahan ini adalah yang membunuh pelaku UMKM kita, Mbak Megi.
Dugaan saya karena memang tadi terdesak karena mau menjelang tahun politik mungkin.
Ada yang gelegean gitu, oh ini Avan gitu.
Yang sekarang saya kira menjadi bagian cagar budaya itu di komplek Candi Cangkuang.
Kali di tahun 2017 di Kabupaten Lombok Barat dan Lombok Timur.
Sehingga kadar gula dalam tubuh tidak terkontrol.
Kereta itu keluar dari relnya ini.
Atau kelahiran kembali untuk dirinya, seperti makna kelahiran Kristus yang biasa disebut Natal.
Jadi udah luar biasa Pak An, kami siapkan, tinggal diperintahkan saja, tenaganya juga udah siap.
Kemudian juga kerjasama terkait dengan bagaimana negara-negara ini bisa di Asia Tenggara bisa maju bersama dan juga di Asia dan beberapa negara lainnya.
Juga kadang-kadang mengerikan begitu ya.
Nah, ini kenapa nih pas lagi Bali tiba-tiba akhirnya di umur ke 29 ini, udah lah gue balik lah, comeback lah gue ke liga profesional gitu.
Kayak kita main untuk olahraga, bukan buat nyari kayak merek.
Karena saya juga punya kerinduan untuk membawa suasana.
Sering makan dari karena apa rasanya tuh beda sama yang lain.
Kalau dulu posyandu hanya untuk penimbangan bayi.
Kalau di pengalaman di Hangzhou apalagi yang unik-unik yang mungkin orang nggak tahu gitu kemarin Tera.
Saat ini, di Desa Gobleg sedang dibangun sekolah menengah kejuruan negeri yang nantinya tidak hanya mengajarkan proses bertani di lahan.
Bagaimana mereka menyikapi dan bertoleransi kepada warga muslim yang sedang berpuasa.
Pak Ganjar, kita mengetahui masalah yang sangat penting dihadapi bangsa kita adalah
Bapak dengan tiga anak, warga negara Indonesia berarti empat.
Untuk orang kalangan bawah.
Bila ada warga yang melanggar salah satu aturan itu.
Jadi 30 detik kemudian.
Curah hujan minim selama musim kemarau berdampak positif terhadap pertumbuhan kacang tanah.
Tepung terigu, susu coklat, ada gula halus, lalu margarin dan air putih panas. Jadi yang pertama
Atau pergi jauh atau berwisata dengan berkerumun.
Salah satu eksportirnya kan Ukraina gitu yang terbesar gitu.
Tapi mereka bilang di rumah selalu lepas karena.
Meskipun dijual di gerobak ala pedagang kaki lima di pinggir jalan, puluhan orang ramai mengantre memesan mie khas negeri Sakura, ramen.
Iya, kan batu bara kami dari asosiasi memproduksi batu bara ya.
Ucup, terakhir ini kalau ngelihat pandemi sekarang mungkin sudah apa namanya, sudah ada beberapa pelonggaran aktivitas termasuk juga kegiatan musik.
Isinya adalah bahwa janda yang tadi dia kembalikan uang.
Walaupun Bumi Borneo sekarang udah di posisi playoff.
Harga pupuk di dunia ini melonjak sangat tinggi.
Ini bagaimana profilnya di seluruh Indonesia?
Santi mungkin hanya contoh warga Doli yang hingga saat ini masih harus berjuang.
Paskibraka harus berlatih dengan sungguh-sungguh.
Untuk mengimbangi dari gula darah yang berlebihan di dalam tubuh,
Limbah ampas kopi diolah terlebih dahulu melalui proses fermentasi.
Ada target emas nih, lo salah satu andalan kita untuk dapat emas nanti di.
Itu baru kita melakukan rekayasa lalu lintas.
Ambil aja wasit asing dulu. Gitu kan.
Siap. Udah aman yang ini ya Bang ya? Ya. Oke. Demi kenyamanan. Salah tutup. Ini terlalu banyak yang dipikirin.
Victoria, pendengar, menjadi negara bagian pertama di Australia.
Di berbagai belahan dunia, kampung turis biasanya berdekatan.
Dapat yang diterima dapat email kan.
Tugas dari PSSI, komite supporternya.
Akan said no atau abstain.
Saya meminum ketika sudah pecah ketuban.
Hal ini diperlukan untuk melihat dan mengoptimalkan tumbuh kembang anak.
Terkait dengan kepastian korban tersebut, kami akan update lagi.
Caimin tampilnya lincah begitu ya.
Saat kembali ke Jakarta, Jalil mengaku berhenti berjualan.
Gue sih ketawa aja lah kalau fans Lakers ngomong jago-jago gitu walaupun si Ko.
Nah, untuk membuat telur asin, pilih telur bebek yang utuh, tidak retak dan berukuran 80-90 gram. Oke.
Namun itu sampai berhari-hari ketika sudah membakar lahan gambut yang terbakarnya di bawah permukaan tanah.
Dan sementara kami belum bisa memberikan kepastian info seperti apa.
Karena problem-problemnya adalah.
Ini adalah insiden terdamparnya yang kedua kalinya dalam 12 bulan terakhir.
Serat yang sudah kering lalu disisir untuk kemudian disambung menjadi benang.
Soalnya kayaknya ketularan sama Mike Glover atau gimana?
Waktu Bapak Anies 2 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Yang nomor satu, itulah yang disebut sebagai bansos tanpa pamrih.
Ina. Yang do man bar.
Dan bisa dilihat, besinya pun cukup kokoh sehingga aman bagi masyarakat yang ingin meninggalkan sepedanya di area parkir sepeda ini.
Misalnya Prabowo sama Pak Ganjar bersatu.
Pemerintah termasuk Badan Pangan juga kami dorong untuk melakukan subsidi distribusi.
Jangan, tapi ya, tapinya memastikan sesuai dengan data yang ada.
Kalau kondisinya sudah cukup tinggi.
Apakah sama demikian juga dengan tempat-tempat ibadah?
Ya kalau bisa sih kita doanya pasti bisa belajar di luar negeri lah.
Terutama terkait harta Rafael.
Bisa ada kesempatan ya. Insya Allah. Ya mudah-mudahan Amerika punya atletnya.
Saya sendiri juga dari awal tahu bahwa di Indonesia itu kan kita produksi film tentang remaja banyak banget ya gitu dalam setahun.
Uji klinis terhadap vaksin Sinopharm sudah dilakukan di berbagai negara di dunia.
Serta udang tepung yang besar ini. Saat disantap,
Kelima kota itu adalah Bandung, Bontang, Jakarta Barat, Semarang, dan Kupang.
Misalnya di Bogor gitu ya, Kabupaten Bogor.
Just apa ya, lebih better dari Ramon Galloway.
Kita memenuhi tenaga kesehatan untuk rumah.
Wali Kota Depok, Muhammad Idris mengatakan untuk pembangunan alun-alun dan taman hutan kota di wilayah barat Kota Depok ini.
Ini sebuah angka yang sangat baik sekali.
Nyanyi berulang-ulang.
Namun kini, kain tenun Sumba dapat digunakan sebagai pakaian sehari-hari.
Namun ada pula informasi yang kami lansir dari cnnindonesia.com.
Tim-tim itu melakukan sejumlah persiapan di mana di dalamnya itu akan ada beberapa pertandingan uji coba.
Atau cukup latihan di rumah dengan bantuan aplikasi.
Harusnya dengan nilai 10 juta gajinya.
Jadi nggak cuman di sana aja, di sekitar daerah-daerah juga.
Di tol ini, tahun ini saya lihat.
Negara-negara barat mereka udah menggunakan batu bara ratusan tahun.
Melalui traffic counting ya, dari Jasa Marga.
Hewan liar itu contoh misalkan yang saya alami itu adalah ular.
Nomor dua adalah Instagram.
Bila dibandingkan dengan lintasan di seri-seri balap MTB Eliminator lain.
Yaitu wahana sepeda gantung.
Cita rasa yang lekoh banget.
Tapi tadi yang F1 udah dijawab duluan sama dia.
Harganya yang terjangkau menjadi pilihan para pembeli.
Dan kita selalu sampaikan bahwa.
Sebagai informasi, alhamdulillah ya, sampai hari ini kita sudah 198 ribu jamaah untuk pemvisaan.
Karena sahabat-sahabat dari Indonesia menyampaikan atensi kepada kami di studio.
Dan Satu Sehat itu akan menjamin data digitalisasi pada saat pasien berobat.
Adalah tempat yang tepat untuk mencari instrumen yang terjangkau.
Kemarin yang kita sudah bisa evakuasi adalah warga negara kita yang ada di sini.
Buat apa malu untuk kepentingan banyak orang.
Ya, atau ya memang kalau misalkan Ibu Evita mau berkomentar atau mau melihat lagi.
Bang Ali terakhir, apakah wisatawan dari Indonesia
Lemahlah aku, kuatkan imanku.
Nah, untuk itu karena dua hal.
Sebagaimana yang saya janjikan terdahulu adalah.
Dalam berapa minggu, 3 minggu, hampir 4.
Tetapi di sini bukan sembarang nasi yang akan kita makan.
Namun baru 3 bulan menjadi member, ia kemudian tak bisa melakukan penarikan keuntungan.
Namun, jika jemaah wafat atau sakit sebelum hari keberangkatan atau sebelum sampai di asrama haji,
Itu menurut gue belum kepikiran untuk brand lain saat itu ya.
Tidak kalah kreatif, sebuah permukiman yang merupakan kampung tematik di Kelurahan.
Telah dipercayakan banyak talenta.
Penurunan level PPKM tidak serta-merta menandakan seluruh kawasan Jawa Timur aman.
Kalau untuk dikatakan ini akan menjadi suatu prediksi penyakit tertentu, sepertinya tidak.
Karena ini berkaitan dengan harapan para korban.
Sampai 2027 mengacu pada pembagian kewenangan yang disepakati dengan Kementerian PUPR.
Kita kayak nggak runtut gitu, berarti gue bingung nih. Enggak, yang dengerin nanti ini yang dengerin tuh ini.
Jadi kalau misalnya air ledeng atau air PAM yang sudah terkontaminasi,
Harus dicabut berita-berita tentang SBO Top itu dilaporkan.
Nah, justru di titik kreatif itulah yang kemudian menarik bagi pemilih gitu ya.
Menjadi 25% tahun ini.
Jadi tidak ada batasan-batasan atau kemudian kriteria-kriteria yang jelas.
Terpaksa menjadi tulang punggung keluarga.
Pendengar, apakah Anda memiliki alat musik yang terbengkelai di rumah?
Ya, bahwasanya sehat tidak hanya fisik saja.
Dan punya potensi lah. Jadi kita bisa bersaing sama dia juga.
Tahunya itu dijual, jawaban dari HRD PT Ratesindo, Saudara Wahyu.

Pembenahan-pembenahannya tidak besar lah.
Nggak langsung jadi juga.
Daripada beresiko buburnya tumpah.
Ketika mempertahankan tanah dan wilayahnya.
Habis itu tante-tantenya, apa temen-temen emak gue ngenalin gue basket.
Makanya cara gue bukan berkomentar kayak gitu, guys.
Yes, betul. Setuju gue, setuju.
Mungkin saya nanti ringkas saja dulu ya, nanti kita lanjutkan diskusi.
Sejauh ini stok untuk beras untuk wilayah DKI Jakarta sendiri, Pak, di food station bagaimana, Pak?
Bahwa kondisi pesawat miring ke kiri.
Dan mungkin banyaknya ya main yang turnamen yang tinggi.
Tiba-tiba nih kalau kemarin Mbak Tika sebutkan mungkin yang rame tiktokan itu biasanya adalah konten-konten dari pasangan 02.
Saat ini jadi sudah terlihat gambarnya.
Tadi acara berjalan dengan sangat baik, cair, dan tentunya penuh dengan semangat kebersamaan.
Tapi bedanya sih paling cuma di sisi permainannya.
Ya, UMKM tentu saja sangat bergantung pada kondisi demand permintaan secara keseluruhan ya Mas Aldi.
Tentunya Anda tidak membutuhkan set top box seperti yang memiliki TV analog. Anda hanya butuh melakukan scan ulang saluran TV digital.
Penggunaan adaptor serta kabel pengisi daya yang tidak sesuai dengan setelan pabrik.
Diharapkan terus terasah agar mampu bersaing di tingkat nasional. Tim Liputan CNN Indonesia.
Prestasinya Mas Tera nih di nomor 10 meter running target dan running target mix.
Dan apakah dunia ikut untung atau buntung? Kita lihat seperti apa ya.
Kita menciptakan makanan-makanan sehat.
Apakah tadi safe havennya ke emas, menyimpan dolar, tapi sementara pendapatan juga lagi tergerus nih.
Penurunan konsentrasi, kehilangan fokus, bahkan sampai denyut jantung yang tidak teratur seperti itu.
Tapi kalau kawan-kawan yang ingin, mohon maaf, menyimpan ya untuk kenangan investasi itu.
Ya, saya bersama dengan sedulur-sedulur Sikep.
Fufu dengan rasa yang hambar dicampur dengan sup egusi yang sangat gurih dan sedikit pedas, ternyata.
Bisa didengar sama pemerintah bahwa karena menurut saya juara.
Perdagangan Zulkifli Hasan menargetkan harga telur ayam di pasar kembali normal dalam 2 pekan mendatang.
Cekcoknya kayak gitu aja sebenarnya cekcoknya.
total kasus positif covid sembilan belas sebanyak dua puluh tiga enam ratus tujuh puluh
Ini this is about game situation, oke.
Ku datang padamu, melayangkan doa, menyesali dosa diri.
Bersama Ratri Kartika, inilah Flash Week Podcast.
Nah, kalau Ren sendiri ada persiapan kayak private private gitu gak sih?
Dalam jangka dekat ini pasti HPP yang baru akan dikeluarkan.
Pasti kita tetap berusaha supaya mereka tetap menggunakan hak pilihnya.
Si Bali ini yang harus dipertahankan ya.
Sometimes we can source an appropriate guitar for a beginner through our own stocks of donated guitars.
Kebutuhan masyarakat harus bottom up juga.
Tapi sini kayak kita santai aja, celana pendek, mainnya ketawa-tawa gitu.
Tapi ini fenomena yang menarik sebenarnya.
Artinya walaupun kita bertambah 50 juta tambahan pasaran baru dari.
Semua masyarakat semakin individual dan tidak peduli, ya dampaknya akan seperti yang kita rasakan ini.
Karena sosok ketegasan tadi muncul dari seorang Prabowo Subianto.
Karena 80% masyarakat Indonesia masih irasional.
Yang juga kakek Yahya Cholil Staquf, Ketua Umum PBNU dan Yaqut Cholil Qoumas, Menteri Agama.
Ini agar masyarakat mau menggunakan transportasi.
Dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia. SBS SBS SBS SBS SBS Radio.
Nah, ini yang kemudian demand seperti inilah yang kemudian bisa memperbaiki kondisi UMKM menjadi lebih bagus ya ke depannya.
Tapi perlu tetap berhati-hati jangan sampai kemudian backfire.
Karena ini berbeda dengan misalnya.
Jadi ya kayak sering jaga-jagaan di IBL.
Di penghujung acara kita akan temui Hilda Eda Bakulu Pandeirot.
Kemudian membuat malapetaka itu menjadi pergi.
Lili Montolalu ini sudah berdiri sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Jadi mungkin kalau di bahasa secara puitisnya itu menjaga nilai sentimental.
Jadi saya mau menceritakan.
Tanaman ini mampu menghasilkan sedikitnya 4 ton kacang tanah.
Jadi pemerintah juga tidak kalah cepat.
Bukan, miningnya nggak terlalu besar.
Padahal pasokan cukup dan siapakah yang ambil untung dari kelangkaan ini?
Sempet ditawarin satu klub bareng Ius nih.
ada delaman menu yang bahannya jelas dan juga ada menu yang tidak terlalu terlalu terlalu terlalu
Diri saya dan juga membanggakan orang tua saya gitu aja. Meskipun kalah juga manfaatnya apa kira-kira? Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kalah menang biasa.
Calon Presiden nomor urut 3 Ganjar Pranowo menyambangi Pasar Jamu Nguter yang ada di Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Ketika orang tua masih, minta doa restu orang tua.
Pantai memang menjadi salah satu destinasi favorit wisatawan.
Desember 2021 lalu, anaknya Muhammad Ibrahim yang berusia 7 tahun.
Menurut lu kenapa lu sebagai cewek nih?
Jadi menjelang kontrak saya habis.
Iya, jadi memang justru kita membuka jasa kita untuk lapangan basket direstorasi.
Telkom, TLKM, dan juga Astra International ASI.
Nah, terkait hilirisasi nih ya, Bung Hendra, kan kita tahu Presiden Jokowi itu kan menggaungkan hilirisasi.
Sehingga penyelenggara event juga pasti akan lebih banyak menjalankan event-event kan game mobile.
Berikutnya, adanya sebuah tajuk berita yang menonjol tahun ini.
Dan kripto ini kita lebih nggak tahu lagi gitu.
Golden juga bisa membawa si timnas membawa emas. Tapi kayaknya jadi beban berat buat Anthony Bean karena baru bergabung juga.
Karena woman in motorsport itu nggak cuman pembalap gitu.
Takutnya DBD atau apa, dicek lab lah, dibawa ke puskesmas.
Lonjakan harga sewa telah jauh melampaui upah.
Sementara Mas Tera awal-awal megang senjata aja baru sekali.
Awalnya sih kayak waktu di Cirebon juga awal-awal Sultan kayak wah beban gitu.
Bener dong, kan kita udah janji. Iya dong.
Karena kan mulai dari 20 truk per hari bisa masuk.
Yakni di Desa Oro-Orombo, Kecamatan Pronojiwo, dan juga Desa Sumbermujur, Kecamatan Candipuro.
Lebih anggota masyarakat adat dikriminalisasi.
Dengan menggunakan tungku dari batu bata yang menyala serta kayu bakar.
Beginilah kondisi ruang kelas 1 di Sekolah Negeri Kedung Rejo 2, Kecamatan Kerek, Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Yang mainnya masih yang tua tua semua tuh.
Jam ya. Petenis idola udah.
Fakta bahwa Yesus membayar hukuman dosa dan mati adalah bukti bahwa hukum Allah.
Untuk memperkuat kegiatan militer Belanda pada waktu itu, dibangunlah jaringan gua atau lorong.
Selama ini BPJS merugi? Selama ini lumayan angka laporan tahunan.
Mereka dari caleg ataupun tim sukses yang ada di pemilu ini lebih banyak mencari.
Terakhir, apa harapan Anda terhadap Rumah Batik Serasan ini ke depannya, Pak?
Dengan emosi yang stabil, otomatis fokus dan kesadaran.
Ya anjing lu quarter 4 aja gak mau nembak, gimana gue mau nge-value lu anjing. Kayak.
Ya, bagus, bagus, bagus. Ya, gue seneng nih lo nanya itu. Jadi kebetulan si Jenny itu adalah teman setim gue di LA Streetball.
Dan ini sebenarnya menunjukkan bahwa media sosial atau panggung apa pun atau event apa pun.
Dengan ketentuan yang ada di sini.
Tentunya pertumbuhan ekonomi harus tetap lebih tinggi daripada inflasi.
Bersinergi dengan pemerintah pusat.
Seberapa besar dampaknya memang?
Sementara Badan Kesehatan Dunia atau WHO memiliki batas konsumsi gula yang lebih ketat.
Rata-rata ngurangin, kalau sebut kaget sih, karena udah kemarin-kemarin udah pada naik.
Belum dia punya jasa fee lah, ya kan, untuk bawanya.
Karena menurut aku praktis aja sih, bisa dibawa di mana aja gitu loh, main di mana aja, kapan aja.
Dan memang sebenarnya Reinhardt perlu diingat bahwa pada konferensi pers yang digelar pada 5 Mei 2021 lalu.
Demi kelancaran di saat hari kemerdekaan.
Tapi itu masih dalam taraf wajar untuk di level 3 siaga ini.
Kan kelurahan ini ya Cokrodiningratan lebih pertama daripada di Kemantren Jetis ini.
Melakukan distribusi dari wilayah dia ke wilayah yang cukup besar produksinya.
Jadi, mau sarapan apa pagi ini?
Kita dapat mengantisipasi agar hal buruk tidak terjadi.
Bukan hanya kepada keluarga, Prastawa dikenal hangat kepada atlet-atlet basket muda di bawahnya.
Waktu itu kita pernah ngobrol sama Rio juga soalnya.
Seperti yang dimiliki, yang dipakai oleh Prabowo dan Gibran gitu ya.
Ingin berlatih langsung di pusat kebugaran?
Mengayomi anak buahnya, stafnya gitu ya.
Kalau misalnya diputuskan di paripurna diterima.
Atau berperan dalam perdamaian dunia ini.
Biasa suplai kalau kurang dikit, kaget harga naik.
Tapi bagi masyarakat Indonesia dan student Indonesia, karena mereka sudah masuk ke dalam sistem.
Yang nomor dua di fungsi di kelautan dan perikanan memang sangat penting karena 70% Indonesia adalah laut gitu ya.
Maka itu bisa dilakukan oleh subjek sendiri.
Pempek kemudian disajikan di atas hot plate, lalu disiram dengan cuko hingga berdesis, lalu ditaburi ebi.
Hingga yang paling mahal dipatok 60.000 per malam untuk kura-kura berukuran besar.
Penurutan itu adalah tanggapan atau ungkapan dari kasih kita kepadanya.
Sekarang kita masih memiliki masalah di urusan beras, karena ada super El Nino.
Selamat sore, Mbak Puspa.
Dengan kompetisi yang semakin.
Baik, kita akan beralih lagi untuk melihat slide selanjutnya.
Di Banten itu nanti kita.
Karena ikan akan mudah meloloskan diri dari tangkapan.
Marilah kita simak rangkuman Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Menurut Bung Toel sendiri, apakah karakter permainannya akan sama seperti waktu melawan Vietnam kemarin?
Itu kan tanggung jawab dari pemerintah sekarang gitu loh.
Itu mana yang harus kita pakai pada saat apa gitu dok?
Ya kalau misalnya masuk UPH aja, wah jadi ya.
Sehingga harganya pasti jauh lebih tinggi dibanding hari-hari biasa.
Bang Ali, kalau misalnya kita tahu di beberapa kali Piala Dunia, kemudian ada supporter-supporter.
Sebab belum ada apa-apa, tuduhan sudah sampai.
Udah main basket sesimpel aja, simple aja.
Diseret karena nggak boleh. Itu kan akses yang clean.
Darmawati Acu dan Aliang di kawasan Jalan Adam Malik, Kota Jambi.
Kan kita udah menang tuh. Aku malah nggak bisa tidur, Mas. Jadi Iya, sebenarnya kita tuh maksudnya. Final.
Seperti BRI, BCA, Mandiri, dan BNI sedang mengalami kenaikan.
Terima kasih atas laporannya, Nindya Yuwono.
Atau mungkin Safi lain kali, gue gak tahu.
Ya, nggak ada yang tahu. Iya. Tapi dia
Itu apakah menjawab itu atau itu memang disiapin buat?
Sebenarnya kenapa memilih motor tangkas nih?
Tapi kayaknya lu lagi bahagia banget nih. Hah? Zra.
Ada langkah-langkah selanjutnya diambil gitu.
Ada anak muda bilang, wah ini suruh orang tua.
Sehingga supaya bisa berjalan secara lancar dan smooth.
Terus sampai lihat perkembangan sampai sekarang.
Akan kami angkat dulu, yaitu tentang iklim di Australia yang akan disampaikan oleh Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Jadi pola sehari-hari aja, jadi lebih sering cuci tangan, kayak pakai masker gitu.
Filipi 4 ayat 13 menuliskan, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia, yaitu dalam Kristus, yang memberi kekuatan kepadaku."
Atau untuk digunakan dalam situasi darurat.
Mulai makin nggak suka gitu ya.
Karena mereka kan hewan berdarah dingin, jadi mereka harus butuh sumber panas.
Jadi kontak tracer ini juga akan bekerja tidak mengenal hari libur yang bekerja berbasiskan puskesmas. Baik.
Sehingga program tesnya diberikan secara cuma-cuma.
Untuk menyantapnya kita juga harus jeli nih, sebab dagingnya terselip di tiap-tiap sudut.
Buckley menyarankan metode-metode tertentu akan dapat menurunkan tagihan listrik.
Terima kasih atas waktu Anda Pak Yusuf Warsyim, Komisioner Komisi Kepolisian Nasional telah bergabung bersama kami.
Ikan bawal yang sudah ada di bak penampungan. Ini yang gede cara maksudnya gimana ini?
Gaya hidup gimana kok? Gaya hidup kan kayaknya beda jauh tuh di Salatiga sama Bali.
Jadi ada aroma-aroma dan juga ada rasa smoky-nya.
Tapi gue kembalikan lagi kepada kalian berdua.
Sehingga tak layak untuk menyombongkan diri.
Ini semua merupakan penyakit yang akan timbul karena asam lambung yang mengiritasi.
Jadi tertutup sedimentasi yang cukup tebal.
Data itu harus kita lindungi sebagai data konfidensial yang ada di pasien.
Tujuannya memberikan pemahaman mengenai bencana hidrometeorologi.
Yang diduga akibat terkena ledakan dari ponsel yang sedang diisi dayanya.
Setelah membayar lontong sayur seharga 15.000.
Antara kereta api Turangga dengan nomor perjalanan 65A.
Tahun 2021 yang masih lanina, bahkan minus.
Anda melihat apakah ini merupakan langkah strategis mengingatkan harga akan fluktuatif, Pak?
Eh, tapi Kyrie Irving tuh posisi berapa?
Itu yang si BJ Armstrong iya cetak selama satu game gitu.
Sempet ada gak sih, Wit? Kalau yang aku.
Itu selama ini kan agak
Kalau misalnya ada yang bilang nanti nggak setuju, ya sudah.
Saya liputan bola tuh ada.
Pasalnya, Perwal nomor 61 tahun 2021 tentang PPKM Mikro.
Tetapi kita senantiasa bersyukur dan berterima kasih atas kasih karunia yang kita terima setiap hari, bahkan setiap saat di dalam rumah tangga dan keluarga kita setiap hari.
Biasanya minum vitamin, terus yang pasti istirahat.
Jadi kenapa bully ini penting?
Di mana tersentuh benturan dari roda kereta loko Brantas yang sempat anjlok karena menyambar kepala dari truk trailer.
Saat kayak waktu-waktu yang di mana aku bener-bener pingin main tapi nggak dapet kesempatan gitu kan.
Sudah 5 bulan Nur Hamin rutin jogging tanpa memakai sepatu.
Setan, sang musuh itu, ingin mencuri kesehatan kita.
Oke, jadi bahannya tadi sudah saya sebutkan. Yang paling utama adalah roti. Kita akan bikin mungkin
Nah, dalam sistem distribusi terbuka, siapa pun itu bisa membeli gas 3 kilo dalam jumlah berapapun.
Cuma tidak hanya ketemu dengan mereka.
Saya nggak pakai powder, saya nggak pakai sirup.
Coba, apa Anda tahu buah rukem?
Jadi terhubung dengan sumber-sumber dana itu.
Sejak tahun 2018, Irfan memberanikan diri untuk melepas jabatan.
Ada yang tingkat dasar, itu di 514 kabupaten.
Jadi untuk tahapan screening tes antigen itu bisa dipergunakan ya.
Bumbu kacang. Dalam sehari, 800 piring bisa.
Pak, ingetin saya Pak kalau udah mau turun nanti ya Pak.
Nggak ada sih dia kalau waktu latihan tuh equal ya orangnya.
Jadi cicilan utang itu biasanya disarankan tidak lebih dari 30% penghasilan kita.
Seporsi ayam geprek jumbo plus es teh manis dihargai Rp15.000 saja.
Lebih nggak etis kali ya kayak. Tapi satu sisi
Stigma, bias, discrimination is one of the biggest barriers.
mungkin kembali main ibl satu tahun atau dua
Apakah dari segi fundingnya atau dananya atau dari segi fasilitatornya dan lain sebagainya?
Tapi yang paling harus dilihat siapa yang paling bertanggung jawab atas terjadinya kerusakan-kerusakan terutama deforestasi.
Baik, besok-besok jangan mangkal di sini lagi ya, Pak.
Nah, ini juga jadi PR kita untuk melakukan tracing siapa saja dan di mana saja mereka saat ini berada.
Dan saat yang sama ada semacam persepsi yang makin berkembang di publik.
Atau sampai kemudian kemenangan atau seperti apa gitu?
Sebelum ke Prof. Dwi Andreas, tadi Prof. Dwi Andreas, Pak Arief menyatakan ada keengganan dari petani untuk menanam.
Baik, baik. Dengan kuota yang terbanyak dalam sejarah tadi kalau Pak Acep bilang.
Instabilitas atau bahkan dalam konteks tertentu, dalam konteks tadi kredibilitas pemerintahan.
Yang berlokasi di Jalan Musyawarah.
Dan para pendengar, bila Anda memiliki pertanyaan, silahkan sampaikan studio.
Tapi yang sekarang ini bisa dilayani mungkin mulai dari tanggal 30.
Yang selesai bisa dihitung dengan jari.
Sering terjadi luapan yang mengarah kepada pemukiman warga sehingga bisa membahayakan keselamatan warga.
Yang penting posisinya agak ke belakang dikit.
Dalam sehari biasanya ia memasak 1 sampai 5 kg jenis protein.
Rasa-rasanya saya ingin melihat secara langsung.
Tadi sempat belajar apa di situ, di sama Ronaldinho?
Di mana orang berdesakan untuk menuju satu titik dan terburu-buru.
Orang-orang bilang bumbu kacangnya yang jadi andalan di sini.
Fenomena gerhana matahari dan fenomena bulan super.
Tentu ditambah lagi dengan inovasi inovasi yang lain.
Dalam tubuh yang nggak boleh juga bawa korek api.
Baik di kerajaan dinasti Cina pun seperti itu.
Terutama jantung, bisa kita selamatkan dulu yang di organ vital gitu.
Dan utamanya ya ini cukup minum ini.
Nah, bagaimana pendapat Anda terkait dengan iming-iming kemudahan mendapatkan dana tunai?
Atau mungkin mereka tidak bisa berpikir panjang dan juga rasional.
Setelah Popnas baru kebuka tuh semua jalur kayak ke Jurda kepanggil, ke Jurnas kepanggil.
Sekapuk ini dulunya digunakan.
Konsumsi kan akan tetap kan.
Warna board ini dominan warna apa, itu persentasenya berapa. Cepat. Perjalanan saya kali ini semakin membuka
Saya jemput gitu kan. Dengan saya pakai.
Mengenai obesitas di Australia.
Terima kasih, selamat malam, sehat selalu.
Entah sampai kapan angkutan seperti PT-PT ini dapat berlalu lalang.
Beragamanya cukup tinggi walaupun mayoritasnya bukan muslim gitu, Mas dan Mbak.
Oke, kalau Mbak Meggy bertanya apakah masyarakat sudah menghitung.
Gulai kacang hijau dengan roti mariam.
Kemudian bisa jadi buat gaji guru dan sebagainya, karena kan harus diambil dari sana sini.
Turun nih ke lapangan nih, kita lihat tuh di belakang. Mbak Ita, sejauh ini bagaimana kondisi
Sudah menjelaskan skenario terburuk.
Tapi untuk punya DP besar.
Keberhasilannya pun mendapat dukungan penuh dari orang tua.
Agar sablonnya itu melekat dengan sempurna dan tahan lama.
Tetapi memiliki platform digital.
Akibat pergeseran metode bekerja atau belajar secara daring,
Baik yang di kelurahan, di daerah perkotaan, maupun di pedesaan.
Ya, malah tahu waktu demi waktu bertambah.
Kita bisa jajan yang kenyang dan banyak.

Yang menghasilkan calon wakil presiden yang melewati proses melanggar etik.
Karena yang gue lihat, karena gue suka dengar kan ini ada nih pembalap cewek yang baru baru mulai gitu.
Sedangkan level air laut meningkat 1 sampai 5 cm per tahun.
Errornya. Prediksi dari Kementerian Perhubungan.
Kondisinya tentu di antara dua stasiun ini ya, dia terletak di wilayah Daop 2 Bandung, wilayah Daop 2 Bandung.
Kalau gue ditolak, gue dapet email penolakan apa enggak.
Karena sampai dengan saat ini penelitian ilmiah itu belum mampu membuktikan bahwa
Nah, ternyata rumah tangga ini terdiri dari 4 tanggungan.
Bukan untuk ketampang flashy atau gimana.
Pada saat berolahraga, otot juga akan bekerja dan menggunakan gula sebagai sumber energi.
Kemudian menempuh jalur hukum untuk bisa mendapatkan kembali hak mereka?
Berdasarkan data historis kebencanaan dalam 10 tahun terakhir.
Pemimpinnya, Adam Bandt, mengatakan paling sedikit diperlukan 5 miliar dolar setahun dan juga pembekuan sewa.
Kalau kita bicara tentang sistem rujukan ini kan kita sering dengar bahwa banyak pasien-pasien Indonesia yang berobat ke luar negeri.
Komisi Pemberantasan Korupsi, yaitu Firly Bahuri.
Ya, Jatiluwih memang dikenal sebagai daerah penghasil beras merah.
Seperti bekerja sama dalam memadukan warna bersama teman satu tim.
Yes, kalau mama mau pakai penyedap rasa di rumah bisa.
Rata-rata penjualan ikan hari ini nyaris habis terjual.
Ditengarai sebagai biang keroknya.
Bu Dewi, diperbolehkan untuk mendapatkan tes COVID-19 gratis.
Atau orang yang dari hijau pergi ke RT yang lain yang statusnya merah.
Jadi kita misalnya beli barang, lalu kita cicil kemudian.
Terus habis itu tiba-tiba pagi bangun tidur ada beberapa orang gitu kan ngetuk pintu gitu.
Ini pertanyaan spontan nih. Oh, kebetulan.
Kalau gua kayaknya nanti ban kempes.
Telepon terus, telepon terus. Ini lu datang ke maksudnya.
Itu mungkin, tapi jangan dicontoh juga ya itu.
Nah, ini yang harus kita dorong karena harga tinggi tidak hanya cabai.
Minimal atau terbatas, tetapi menanggung hidup orang yang agak lebih banyak sehingga di situ terjadi gap.
Nah, solusinya itu harus mengubah dari distribusi terbuka menjadi distribusi tertutup itu.
Kita bahas hal ini bersama dengan Burhanuddin Muhtadi, Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Olahraga asal kota Bainbridge, Washington, Amerika Serikat ini sudah ada sejak tahun 19.
Bertujuan menurunkan risiko penyebaran COVID-19 di tengah masyarakat.
Yang berjalan atau meluncur dari Haur Pugur.
Mungkin informasi juga, ini program udah ada di 76 negara.
Nah, buat penggemar film bergenre fiksi ilmiah,
Nantinya Anda dapat mengaksesnya langsung dari situs kami.
Berbagai pelatihan dan organisasi ia ikuti.
Tiap tahun selalu numpuk di Jawa Tengah.
Marilah siapa yang mau.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Bang Effendi Ghazali ya, pakar komunikasi politik.
Nah, mungkin Riar bisa ceritakan sedikit ya, Mas Riar.
Biar ada temennya nih kalau kepedesan.
Tadinya gini, gue punya beberapa pertanyaan.
Tapi bukan pendapatan ketika mereka sedang sekolah.
Pressure dari ya pasti dari daerah ya kan.
Ada yang yes, ada yang against.
Membutuhkan solusi mengatasi masalah tersebut.
Ya maksudnya udah bisa cover Butet ya 3/4 lapangan.
Dr. Henry menambahkan latihan kekuatan otot bisa dilakukan 2 kali seminggu.
Loh, kok apa namanya pejabatnya mendapat gaji apa namanya pensiun yang tinggi padahal kinerjanya juga tidak kelihatan.
organisasi first nation terkemuka yang memfasilitasi koneksi melalui pendalaman budaya
Yaitu relawan dari HWPL.
Dan properti yang aman.
Pasti ada di semua institusi tokoh-tokoh yang toksik. Oke, tapi dengan merangkul kekuatan.
Ke dalam rencana kerja pemerintah dan rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara atau RAPBN 2019.
Selain itu, Sabtu Paskah diperingati sebagai hari libur umum.
Tolong jangan buat replika dan tiruan.
Oleh karena itu PPKM skala mikro dari sekarang sudah bekerja.
Mengumpulkan uang agar bisa kemudian.
Itu mereka membangun ekonominya kan berbasis batu bara.
Lanjut. Nah, di peningkatan pelayanan kami nambah 31 unit derek kendaraan.
Kemudian yang kedua adalah peningkatan dari permintaan untuk LPG 3 kilo.
Hanya sekitar 5 hingga 10% yang akan mengalami gangguan stres pasca trauma atau PTSD.
Diperlihatkan ke capres dan moderator.
Kemudian di bulan Maret dan April itu juga akan 4 juta ton.
Nah, sekarang jumlahnya sudah bertambah 50 something truk.
Pokoknya kalau di podcast Money Honey kita bakalan ngupas tuntas deh semua.
Namun beberapa crossbencher mengatakan itu tidak cukup untuk.
Siapa aja 8 timnya? Oke, 8 timnya yang pertama Satria Muda, Prawira Bandung, Pelita Jaya, Dewa United,
Kan bisa bentuk game-game. Itu tinggal nanti itu.
Istri sekarang yang 2018 udah putus.
Yakni acuan yang dipakai pemerintah Indonesia untuk menentukan harga patokan BBM dalam negeri.
Soalnya satu angkatan juga kan sama dia.
Pihak kepolisian kalau mendiamkan ada konsekuensi.
Akhirnya dapet ya saya langsung saya jalan cabut.
Iblis membenci hukum Taurat karena itu membuat kita sadar bahwa kita membutuhkan seorang juru selamat dari dosa.
Dan itu menurut saya menjadi semacam benchmarknya di situ.
Jadi untuk kita jogging santai itu nggak masalah sebelum berbuka.
Mengatakan peralihan masyarakat dari kendaraan pribadi ke transportasi umum dapat menghemat BBM.
Kekasih hati itu artinya sudah tidak ada lagi.
Ya gampang, cek aja, audit aja, kenapa itu repot.
Berolahraga juga dapat membantu meningkatkan sensitivitas tubuh terhadap insulin.
Maksudnya aturnya dari orang tuanya yang menghandle.
Yang berjalan dengan baik sesuai dengan aturan hukum.
Ini Oktober dan itu udah nggak wajib lagi.
Jadi kalau di basket itu namanya clutch. Cecep.
Seru kali ya kalau dibuat kafe gitu.
Screeningnya bisa dilakukan sama seperti kita melakukan screening pada orang dewasa.
Dari SD, dari IPK, terus SMP, SMA lanjutin kan.
Dari situ gue mulai kayak.
Bakpia yang dulu kulitnya dibuat dengan menggunakan lemak babi dengan isian daging babi.
Mana? Saya dari Amerika 350 dolar. Dia minta kalau kita datangin ke dia 250 dolar.
Setelah kering, tinggal dikemas.
Gua kenal basket itu, bukan kenal lama,
Dan yang milih langsung adalah FIA, bukan gue.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Tingginya angka katarak di Indonesia karena ketidaktahuan masyarakat dalam mengenali katarak.
Lalu kemudian 40 orang tersebut beralih, semuanya menggunakan satu bus.
Nah, para ahli menemukan bahwa para survivor kanker payudara ini, khususnya yang sudah memasuki menopause ya,
Prestasi Pras lainnya ialah pemenang IBL 3 Point Contest.
Konon katanya dulunya dibawa oleh etnis Arab dan India.
Jadi kalau ada yang nanya kenapa masih main PON? Dunia.
Ingat, maksimal Anda bisa menukarkan uang sebanyak Rp3.800.000.
Sortir terlebih dahulu menggunakan lampu yang telah dimodifikasi.
Sebesar 25 miliar rupiah.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Doa kami didengarkan Tuhan.
Nah, nih kalau gue lihat nih, ini kalau helm motor gue nih gak ada ginian.
Dan cecek alias kulit sapi plus kerupuk kuningnya yang jumbo.
Wow, apa tuh bahan-bahannya ya?
Berbagai macam sajian makanan Indonesia gitu kan di UNSW begitu.
Bilangnya. Terus kata optik udah aja ke rumah sakit ke tempat mata.
Bulog yang tahun lalu hanya mendistribusikan 900 ribu ton.
Di mana ada satgas-satgas yang ada di kecamatan.
Bahwa salah satu persoalan utama adalah pusat kesehatan masyarakat kita saat ini diarahkan terlalu fokus pada hal-hal yang sifatnya kuratif.
Apakah sudah diidentifikasi apa yang menjadi penyebab dari gempa yang terjadi di Sumedang?
Crimea tadi itu kan karena banyak pelabuhan di sana ya.
Dua kali gempa guguran, 3 kali gempa embusan, 1 kali gempa tremor harmonik, dan 7 kali tektonik jauh.
Untuk hari Jumat 5 April 2024. Saya Ricky Kusumo. Perdana Menteri Anthony Albanese telah
Di depan pintu ya, silakan diambil. Dan itu untuk membuka pintu kita harus kayak izin ke.
Oh, jadi luas ya yang diurusi.
Tahun 2008 masih 8 juta ton.
Ikan bawal juga digemari oleh para pemancing.
Sekali kemarin kejadian.
Tadi beberapa saat yang lalu telah melakukan olah TKP dengan menerjunkan beberapa peralatan dari TAA atau Traffic Analytic Analysis.
Sebenarnya soalnya orang orangnya asik juga sih ya.
Mungkin dari DKI disediain senjata. Nah, itu baru bisa kita ngotak-ngatik Om.
Dan nanti akan bisa langsung melakukan pengurusan di Ubaya.
Motor ya perhatiin deh. Itu salah satunya nih.
Semua proses pembuatan tahu sama saja dengan proses pembuatan tahu bungkus.
Penyebabnya, laju mobil damkar terhalang oleh mobil-mobil yang diparkir di sepanjang jalan.
Masih dapet kayak pelajaran di SPH apa enggak sih sebenarnya?
Nah, di sini ada istilah yang disebut kekayaan intelektual atau intellectual property.
Buat nanti balik perut gede gitu ya, nggak ada alasan ya.
Travo ini nanti mengimplementasikan push notification berbasis lokasi.
Taruna semifinalis Kejurnas dan mungkin pelatih Jarumnya mungkin lihat dari situ.
Berarti Anda selalu jalan ke mana, selalu bawa kunci T?
Itu kan kayak di daerah pegunungan agak jauh tuh.
Gerakan ini akan memperkenalkan Anda pada teknik dasar koreografi berbagai jenis tarian.
Jam 9 sampai dengan selesai.
Suhunya nih, mereka harus dijemur, harus hangat ya, karena mereka kan hewan berdarah dingin.
So if you're sitting at home and someone starts a chainsaw up next to your window.
Ini pas lagi sekalian mau ke sana, ya udah gimana caranya coba deh main basket nggak tembus ya.
Nah, sementara ini yang menaungi itu kan sebenarnya masih Bappebti.
Lagi-lagi kan kita ngomongin undang-undang ini kan adalah soal dasar legal ya, hukum gitu.
Nggak boleh keluar langsung gitu hajar gitu di depan pintu gitu.
Masjid Gede Kauman berarsitektur Jawa.
Sebetulnya kalau kita berbicara soal prosedur alat swab test setelah digunakan itu, apa yang harus dilakukan terhadap alat-alat yang sudah digunakan ini, Bu?
Bungkal juga mengalami kondisi serupa.
Kalau gue ngeliat kan lu ada kayak keturunan keturunan dari.
Meskipun terdengar tak biasa, namun kios bakso jengkol ini kini diburu para pecinta bakso.
caranya supaya gue bisa masuk foto media gitu.
Kipas angin akan menciptakan perputaran udara yang kering sehingga menyebabkan hidung kering.
Drama seri yang ditayangkan di layanan streaming berbayar pada 2020 lalu dibintangi oleh Park Seo Joon dan Kim Dami.
Kalau pembalap cewek kan temen lo kan kebanyakan cowok ya.
Kalau seminggu bisa 3-4 kali lah saya sini.
Memang betul, memang faktor soal lapangan pekerjaan itu menjadi hal utama.
Untuk mengantisipasi peredaran uang palsu.
Ya, jadi saya sama istri saya pas itu kami fokus saja dulu untuk ke pernikahan.
Karena saya lumayan divisinya connect sama semua divisi juga.
Nah dari situ mulai, wah ini mah fix harus ngegedein badan nih.
Yang posisinya ada di tengah sayap.
Cuman yang bedakan ada kalau struktur beton umum ya, itu kita cor di tempat.
Kudapan khas Manado ini memiliki tekstur seperti roti.
Positive thinking. Husnudon. Ya, positive thinking. Jadi positive thinking, sehingga kemudian wajar ya kalau misal sudah menang itu hawanya ingin mengayomi. Jadi ingin menunjukkan karakter persatuan. Ya.
Padahal olahraga ini tidak semudah yang dibayangkan.
Dengan adanya tambahan bangunan sayap,
Kalau kita bicara dengan stakeholder ini.
Banjir, faktor banjir memang berpengaruh.
Nah, kalau demikian itu kita selesai urusan di hulu.
Bahwa bantuan itu bisa berbentuk cash transfer.
Tapi dengan smart farming 15 menit, 10 menit sudah tersiram semua dengan presisi.
BMKG saat ini sudah mengarah ke situ dan ini on progress dalam proyek.

Ratus ribu rupiah.
Ibadah sebagai bentuk harapan agar rumah tangga yang dibina selalu dirahmati Tuhan. Lalu
Nah, kalau kita lihat dalam grafik yang ada.
Pembangunan PLTU juga cukup meningkat. Betul.
Saat tidak ditonton atau mematikan AC dan listrik.
Menurutnya, line dance salah satu sarana untuk melatih kekuatan otaknya.
Kondisi yang miring yang ekstrim.
Mentransfer itu semua ke anak-anak yang lain gitu.
Mengakibatkan kalau kata Kompas.
Yang pertama rasanya di sini enak dan juga.
Sudah dapat diberikan dengan menggunakan vaksin Sinovac.
Sebab bila beras ketan kurang matang.
Kita menghadapi setahun demi tahun ini.
Nah, tapi kalau kita bicara soal nazar pemilu itu.
Dan melalaikan kesempatan pada hari penghakiman.
Para orang tua duniawi kita.
Karena yang pertama digelarnya lagi pandemi.
Kejuaraan dunia semifinal yang di Jakarta. Jakarta.
Dan seperti biasa saya nggak sendiri, ada rekan saya di sini.
Terus ya saya juga belum bisa nunjukin di musim ini gitu.
Dan jangan lupa juga subscribe newsletter.
Untuk kita kan mau Lebaran kan.
Seperti yang nanti saya sebutkan tadi, bagaimana dari pihak kepolisian Polda Metro Jaya.
Ya berarti dia bisa tuh sebetulnya melakukan investasi berkala.
Kalau saya mencermati apa yang disampaikan Pak Luhut, itu kan orang ya yang disebut ya.
Maka yang saya tuntut kepada dunia.
Itu ada banyak pemain Bangka Belitung juga bu ya?
Ternyata memang yang paling baper masih pendukung 01, Mas.
Kan. Gue kayak jual beli sepatu juga kan.
Masih ada waktu, Bapak? Cukup? Ingin dimanfaatkan?
Setidaknya memberi jeda 2 hingga 3 jam setelah selesai makan malam sebelum tidur.
To. And this creates all sorts of
Di Malaysia juga tingkatnya tidak terlalu tinggi.
Di Surabaya paling cuma ya nge-gym ala kadarnya dengan alat-alat yang ada di rumah kan.
Pertanian ya pertanian gitu.
Sehingga para peneliti sekarang yakin.
Nah, kemudian kita lihat.
Firman Tuhan, aku tidak akan melanggar perjanjianku.
Begitu termasuk juga target-target pemerintah untuk mencapai realisasi realisasi perpajakan misalnya.
Kayak kita bisa nggak sih bawain yang apa yang kita suka, apa yang menjadi hobi kita tuh jadi sebuah experience untuk si orang-orang ini datang dan nonton gitu.
Kenapa nggak transformasi supaya kita sendiri bisa?
Nah, itu gue kayaknya selalu ada di situ deh Minggu malam.
Tapi pindah ke Melbourne itu.
Emang waktu itu nggak expect banget sih.
Nah, negara-negara ini memang berpotensi untuk wisatawannya.
Jadi banyak hal saya kira yang perlu kita diskusikan.
Gitu. Tapi gara-gara gue sekolah di SMA 3.
Bersama-sama dalam bentuk mata rantai tadi.
Jumlah yang sangat fantastik terkait bagaimana kerjasama Indonesia dengan Tiongkok atau China.
Yang terus menyampaikan informasi ke saya.
Pas gue liat, ah masih bisa lah, masih bisa lah.
1, 2, 3, paling-paling tinggal 15-an orang lah yang bikin.
Kepala Res Area 207 Dedi Sutikno mengatakan,
Ya ada plus minus lah, tapi so far sih masih oke.
Agar lebih aman, Anda juga memakai pelampung yang disediakan sepaket dengan kayaknya.
Sementara aku menawarkan padamu diriku.
Terus kok akhirnya waktu itu kan di Satya Wacana kalau nggak salah berarti 5 tahun berarti ya kok ya, 2010 sampai 2015 atau 2014?
Jadi kalau kemudian jangan sampai kita.
Juga terdengar di masjid.
Mengapa? Karena tidak sedikit atlet yang mengalami cedera ACL ini tidak bisa mengembalikan performa terbaiknya seperti sesaat sebelum cedera.
Dengan itu, kita dapat mencegah terjadinya celaka yang dapat merugikan diri sendiri dan juga pengendara lain.
Apa ya, kayak merasa, oh saya udah cukup dewasa nih untuk mengambil keputusan.
Agar menuruti ke mana arah yang diinginkan kusir.
Ini ya pakai alat apa yang dimaksud Pak Mahfud.
Itu Prabowo sudah mulai dicitrakan dengan bukan orang yang keras lah, orang yang lembut gitu ya.
Untuk menghentaskan kemiskinan mereka.
Tentu tidak harus isolasi seperti isolasi COVID.
Oh Tuhan, dengarkan doaku kepadamu, panjatkan untukmu.
Nah, menyantap gorengan sesaat setelah berbuka puasa secara kesehatan ternyata tidak disarankan.
Pada waktu itu memang kesalahan itu.
Dalam kondisi ekstrim tanpa karbohidrat sama sekali,
Dan dengan seminar ini mudah-mudahan bisa di kick off Pak Menhan.
Pertanian, konstruksi, dan pertambangan berkontribusi terbesar pada perekonomian.
Jadi Badan Pangan Nasional ini tidak sembarang gitu ya melakukan misalnya importasi kemudian tidak.
Tukang becak motor berebut penumpang yang ingin menggunakan jasa mereka.
Biar nggak 5 tahunan terus, jadi islah aja lah gitu.
Maka pemilih akan mendapat satu surat suara, yaitu pemilihan presiden.
Gereja Advent Galilea Tobelo yang menyampaikan salam untuk kita semua dari Tobelo, Halmahera, Maluku Utara.
Cuman kan seneng kalau papanya balik pulang-pulang seneng, kalau pulang-pulang bete kan dia bete juga gitu.
Nah itu emang Coach Gibi pas lagi latihan emang lebih condong ke kalian ya yang pemain muda atau gimana?
Nah, ini yang kemarin oleh pemerintah Arab Saudi ditegaskan soal fatwa tidak sahnya haji.
Nyiapin kondisi kita. Ntar kalau di bubble.
Jadi itu reforma agrarianya disimpangkan sekedar sertifikasi tanah biasa.
Kami ada tiga posisi.
Dan perlukah untuk tadi ya membuat catatan pengeluaran sehingga berapa persen yang ditabung?
Di dunia streetball yang tadi sempat udah lu singgung juga.
Tapi paling tidak poinnya, jika ada sesuatu yang dirasa tidak baik, atau kurang baik, atau kurang sempurna, idealnya kita rubah.
Tetap setia mampir ke gang sotonya Bu Ani loh.
Dibiayain lah tiket gitu-gitu.
Siapa pun yang menerima dan menguasai uang, rekening, maupun barang-barang itu juga tersangka pasif.
Ya, baik juga di tim nasional.
Ya lebih banyak sama mereka sih.
Pemberlakuan jeda kemanusiaan selama 4 jam setiap hari.
Bila Plosokuning berada di sisi utara,
Kami sampai saat ini belum menemukan di Malioboro.
Kemudian setelah dari Gunung Sitoli, kita berkunjung ke teman kita yang lain.
Oleh sebab itu saran saya adalah.
Tidak bisa hanya diimbau, tidak bisa hanya ada tulisan tadi.
Dan saat ini kami sudah bersama dengan Direktur.
Untuk kuah gulainya terbuat dari campuran.
Ternyata IBL tuh udah ke sana sama.
Enggak ada yang namanya tim pengendali inflasi itu enggak ada.
Sebagaimana diatur dan diancam pidana dalam dakwaan primer pasal 340 junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Salah satunya adalah supervisor tim pemeriksa pajak Direktorat Pemeriksaan dan Penagihan Dirjen Pajak,
Singkat saja Pak Hilman, ini masih terkait dengan lansia.
Damdianya pun nggak pernah nembak mid range gitu.
Budidaya tanaman hidroponik sangat mudah dilakukan.
Jadi jangan sampai kehabisan ya. Ayu Rahmawati, Indra Setiawan, Jawa Tengah.
Karena kalau TPN Ganjar Mahfud jelas meneruskan pembangunan dan semua programnya Pak Jokowi yang baik.
Jadi termin pertama diprioritaskan untuk pekerja kesehatan dan juga pekerja di garis depan lainnya.
Ya, kita masih evaluasi untuk penyesuaian harga. Sehingga.
Soal penentuan upah minimum, kemudian penghapusan libur pekerja.
Yang tumakninah itu ya kayak di sini itu.
Figur teladan pemberdayaan lingkungan sosial.
Tapi di regulasinya nggak ada. Akhirnya apa?
Tapi saya melihat artinya ketika memang.
Karena memang kita jelang panen raya.
Jadi mereka tuh namanya hiu paus.
Ini tujuannya agar ikan beongnya bisa matang bersama-sama.
Mengirimkan surat ke alamat Radio Advent Suara Pengharapan.
Kayak it's like your legal apa ya, legal letter.
Jumlah jenisnya itu lebih dari 20-an. Wow.
Ini tentu tidak lepas dari jumlah beban utang yang kemudian mereka harus tanggung dan mereka harus segera selesaikan.
Kalau menunggu kesaksian dari terlapor, ya ini tidak akan pernah selesai.
Jatuh 15 mil dari Bandara Soekarno-Hatta.
Di dasar pantai, bendera berukuran lebih besar sudah dibentangkan untuk penghormatan.
Tapi kalau misalnya ngomongin Ko Deddy tentang fotografer sih udah panjang ya maksudnya.
Video mah edit-edit biasa di HP paling apa segala macam gitu kan.
Kita juga berpikir yang paling cepat penentukan dari udara.
Sehingga kita semua bisa dukung Menteri Pertanian dalam produksi lokal.
Kemudian, kantong mata yang cekung biasanya disebabkan oleh dehidrasi, kurang istirahat, alergi, atau proses penuaan.
Menelusuri sejauh mana nuansa spiritual mewarnai pemilu kita.
Maka ini akan sangat berpotensi untuk anak mengalami gangguan.
Suku marga itu. Gimana tadi rasanya, Pak?
Ya. Oke. Kuncinya ditinggal aja Bang ya. Ini tinggal aja nih. Ya. Nih saya ini ya. Ya. Nanti di sebelah sana Bang ya.
Would say to people, give each other plans.
Jadi bukan yang kayak dari yang lain-lain gitu.
Seperti kawasan malam di Tunjungan Romansa di Jalan Tunjungan.
Senang kan tidak banyak anak yang seperti kembar saya.
Seperti Swiss, Belanda, Korea, dan Jepang, serta Taiwan.
Jadi kalau kita perbandingkan dari satu masa periode kampanye dari bulan Oktober sampai kemudian Februari.
Apabila pemilih berasal dari luar Jawa Timur,
Salah satunya bakso berbentuk buaya ini.
Kalau kemudian kita potong shortcut, ini akan jadi masalah terus.
Pada saat kondisi jalan yang lancar.
Lebih baik berkonsultasi dengan dokter ahlinya agar mendapatkan perawatan yang tepat sesuai dengan kebutuhan.
Dan teleskopnya ada serinya juga.
Jadi saat berbuka puasa, jika kita masih ingin mengkonsumsi makanan atau minuman yang manis,
Di sini kita jualnya untuk umuran 2 sampai 3 bulan.
Berbeda dengan Deanda, profesional gamer Dota 2 Muhammad Rizky.
Informasi lebih lanjut dan dukungan mengenai kesehatan mental.
Sama halnya dengan kesehatan jasmani.
Jadi mereka yang untuk jogging oke lah, boleh pakai sepatu yang ringan biasa gitu ya.
Mereka banyak menggunakan platform TikTok.
Ed Steele, salah satu pendiri dari Hoxton Farms, menjelaskan.
Setelah terjadinya perkawinan silang di antara umat berbeda agama tersebut.
Hardy balik kalau nggak salah. Jadi udah pada hilang semua lainnya sekarang lah. Iya.
Nah, ini nanti harus dicoba.
Sebesar 20%. Profesor Connor mengatakan.
Kepadatan penduduknya sekitar 50 juta jiwa.
Kecamatan di 8 provinsi ini belum memiliki puskesmas.
Pengibaran bendera merah putih di dasar pantai Pasir Putih ini dilakukan penyelam dari Saka Bahari Jawa Timur dan komunitas penyelam.
Mengevaluasi bagaimana nanti untuk Natal tahun baru ini.
Ada banyak sahabat-sahabat di Universitas Kelabat.
Justru seharusnya ya, saya mengerti kalau memang tidak mampu untuk atau amanat daripada putusan MK itu seharusnya ya kembali lagi saja.
Dan itu kayak yang merubah salah satu.
Terus sekarang ada timnas yang senior yang bebas memanggil.
Berkati kami dalam pembahasan kami selanjutnya.
Karena kan setahu saya kan dulu Yayasan Konservasi Indonesia.
Jadi ini ada banyak distorsi.
Ya, ini salah satu hal yang penting ketika mau olahraga adalah pemanasan ya.
Tetapi dia batasannya kalau menurut aturan dari Amerika dan New Zealand dan Jepang juga mengadopsi juga itu kurang lebih sekitar 12.
Kita bisa hitung bahwa kecepatan dari slip rate Sesar Lembang itu antara 1,45 sampai 3,5 mm per tahun.
Festival yang digelar di area perkebunan kopi ini mengenalkan jenis kopi robusta dari Raja Desa.
Ini apa? Iya, provinsi baru tapi langsung bisa melaksanakan tugas dengan baik.
Istimewanya sih buat Indonesia ya, kita pertama kali di ASEAN dan di Indonesia bikin kejuaraan dunia gitu.
Biasanya tuh istilahnya marking.
Bagian daun biasanya dimanfaatkan oleh warga untuk menjadi campuran pakan untuk ternak mereka.
Tapi lingkungan lo masih tinggal sama orang tua di Bekasi? Iya.
Dalam sebulan itu kita produksi 50.000 sampai 60.000 piece dalam sebulan.
Terus menunjukkan bahwa mereka sudah melakukan tes.
Tapi kalau misalnya emang udah cukup, ya udah gue kerja sih kayaknya gitu.
Kondisi yang sama juga terjadi di Pasar Kosambi. Cabai rawit dijual Rp80.000 dari sebelumnya Rp70.000 per kilogram. Begitupun telur ayam kini dijual Rp34.000 per kilogram.
Berbahagialah hamba-hamba yang didapati tuannya berjaga-jaga ketika ia datang.
Didampingi kedua orang tuanya, kedatangan Putri Ariani disambut langsung oleh Presiden Jokowi di Istana Negara.
Saya malah, apa ya, sebenarnya malah dia lebih nggak seneng ya.
Ada tongkat, pedang berat, golok, banyak lagi.
Ini tinggal sepekan lagi sudah Natal dan Tahun Baru.
Warnanya lebih nyata dan mencolok.
Pilihannya ada dua, ada ayam dan daging. Coba kita coba dagingnya dulu. Aduh, krul-krul begini. Kita coba.
Saya pasti akan paling ingin mengacaukan perintah ini.
Supporter Indonesia masih, gornya masih lumayan penuh buat gue ya.
Ke tempat para layang yang berada di Desa Sukajaya,

Lizzie, Pak Salim, terima kasih.
Pengendalian kerumunan atau crowd control.
Jadi gulanya ini benar-benar masih meleleh ya di mulut saya, dan ini rasa manisnya juga pas.
Ya, otomatis setelah mereka menyatakan merdeka tahun
Jadi kita harus intervensi, kita harus kasih bantuan makan, dan juga ini mengurangi kemiskinan.
Di tempat yang lebih tinggi.
Yakni Partai Nasdem, PKS, dan Demokrat untuk menjalankan berbagai misi bersama.
Dan diharapkan sahamnya juga akan naik.
Justru caranya tersirat, dipenuhi humor.
Protokol-protokol keamanannya ini ya Mas.
Bagaimana secara konkret kita memberdayakan puskesmas.
Sekarang kita mau bicara kerugiannya kah?
Dengan merujuk pada penelitian-penelitian yang terupdate yang dilakukan di luar negeri.
Pertama sekali bagi mereka yang
nah kalau cicilannya rp lima sembilan juta artinya si pekerja ini penghasilannya itu harus rp lima belas juta per bulan mas yuda
Kembalikan. Lewat apa?
Paling kalau lo keluar ya lo marah-marah ya kelihatan lah gitu.
Gimana tadi pagi ada latihan?
Keluarin surat, dipasang lagi gitu kan.
Wisatawan asal Cikampek yang baru tiba di Yogyakarta ini memilih jamu galian putri untuk menjaga kebugarannya.
Sehingga bisa tercapai kesepakatan lah antara debitur dan kreditur ya.
Oke, jadi nggak sabar. Tapi saya mau tes air dulu boleh?
Bukan tanpa alasan, si Jaguar dibanderol dengan harga selangit.
Dan berikut ini akan saya sampaikan laporan akhir tahun, khususnya di bidang kesehatan.
Mulai dari perilaku kekerasan itu pertama kali terjadi.
Menjadi balon-balon, gelembung-gelembung raksasa yang di dalamnya orang homogen gitu.
Nggak selalu turun ke wilayah pertahanan sendiri.
Tapi selama pembuatannya sih sebenarnya nggak ada yang
Perlu diingat, seluruh layanan kependudukan ini gratis alias bebas biaya.
Saat sedang asik menebar jala ke sungai yang arusnya cukup deras.
Terkait bagaimana kontestasi Pilpres 2024 yang akan datang.
Tapi tidak diimbangi dengan supply-nya, dengan pasokannya.
Saya akan bicara nanti lebih dalam soal lapangan pekerjaan yang menjadi concern anak-anak muda.
Nah, kelihatan di arus mudik di sini ini kita plot di Japek ya.
Itu biasanya pakai LPG 3 kilo.
Tapi habis itu dia kuliah ke Amerika.
Nah, cara ini mungkin lebih moncer ya mendekati pemilih pemula dan juga pemilih pemuda karena lebih kekinian.
Lalu yang kedua, kita harus memahami yang namanya skala prioritas.
Kedua, jangan sampai tikus kepanasan ya, karena akan mudah mati dan ujung-ujungnya rugi. Welcome back, Mas Bro. Nah,
Ini ternyata istilah FOMO juga berlaku di financial planning ya, terutama bagaimana perilaku anak muda. Nah.
Pendidikan kedokteran sekarang sudah mulai menggunakan modul.
Meletusnya konflik agraria di Rempang, Batam.
Sandal ini sudah jadi sepasang seperti ini.
Nah, izin-izin konsesi itu diberikan serampangan oleh pemerintah gitu.
Isiannya pun tak hanya sekedar kacang hijau dan bumbu kacang.
Sebenarnya kalau kita lihat dari seluruh cabang keilmuan yang ada di dunia kedokteran.
Itu ada yang said yes.
Jadi menarik kan, ketika Ganjar belum memiliki TPN gitu ya, tim pemenangan nasional, itu elektabilitasnya naik tuh.
Kalau kita melakukan komparasi selama 4 tahun terakhir yaitu mencapai 1,63 juta ton.
Yang akun WhatsApp-nya diretas dan kemudian ia melaporkan kepada pihak yang berwenang yakni kepolisian.
Seakan-akan pengelabuan untuk memberikan kesan tertentu, enggak.
They've advanced the field tremendously and it's great. We don't know for sure how much of it is applicable to someone who's had childhood trauma or sexual assault or domestic violence. And so I think the
Ini tentu bagian dari berlatih menjadi pemimpin.
Potensi menangnya gimana dan seterusnya begitu.
Dan triknya adalah membuat bumbu yang menyertainya.
Deal, saya ikut dia di Satya Wacana.
Berjuang sendiri tanpa tahu petanya.
Dianggap tidak proporsional dan justru menyentuh privasi pegawai.
Ya suka-suka aja sih sebenarnya.
Kain Sumba tidak hanya menutup aurat.
Ketika ada backup di center, Vincent ketika bermain di.
Bank Senturi kan juga salah satunya diinisiasi oleh PAN seingat saya kan.
Mulai ditarik sama Pak Dhani itu pas prapon.
Kemudian proteinnya 75 gram.
Berjalannya kerja pemerintahan selama 5 tahun terakhir.
Mengkomunikasikan apa yang tidak dia sukai dengan cara yang baik.
Terus gue tidur di mana?
Petugas pengiriman pos Chris Russell mengatakan.
JIS ini adalah dibangun oleh di eranya.
Angka mudahnya saja, angka 5 juta sebulan gitu ya.
Koordinasi antar daerah, mana yang kelebihan, mana yang kurang juga segera disambungkan sehingga
dan ketika saya di publik saya bisa merasakan kelihatan dan senyum dan senyum
Dengan cara itu, ruang-ruang publik kehadiran negara.
Akhirnya kita kontak-kontakan, balik lagi, balik lagi, dia balik lagi.
Israel mendengarkan dan mengakui.
Segera saya melapor ke loket dan petugas akan memastikan kelengkapan dokumen saya.
Sepanjang itu mencurigakan. Nah, ini kan.
Terus si Abraham kalau udah nembak jadi.
Dulu saking gue nggak maunya, ngambek-ngambek anak kecil gitu bokap gue.
Oh, gue nggak diterima, gue nggak dianggap gitu.
Deklarasi tentang perlindungan orang-orang dari penghilangan secara paksa.
Terus lebih mengenyangkan dan kalau habis puasa lama gitu makan berat.
Pemanfaatan narkotika golongan 1 atau ganja.
Lebih enjoy daripada olahraga yang lainnya.
Kita tidak bisa, ayo hari ini kita mau datang.
Tetap konsisten bermain game PC sejak 8 tahun lalu.
Adapun lama pengecasan di stasiun ini berbeda-beda.
Dan tidak mengandalkan calo.
Yakni Dusun atau Banjar Kecicang Bali, Dusun Triwangsa, serta Dusun Subagan.
Kita pakai pan. Nah, untuk yang penasaran dan pengen banget niruin tips dari kita, nonton terus.
Nasib naas menimpa Suprianda, pria 27 tahun, warga Samarinda, Kalimantan Timur.
Jadi di situ kita ada tiga cara interaksinya.
Ya mungkin bungkusnya antik gitu ya, makanannya harganya juga terjangkau.
Itu latihannya dari umur berapa sih?
Dan hubungan pribadi dengan mereka.
Terkait harga tiket laga Indonesia.
Memang justru Anies dan Ganjar itu memperoleh simpati publik yang lebih baik dibandingkan.
Biasanya hewan-hewan ini dititipkan.
Bahwa muatan yang dibawa harus sesuai dengan kapasitas ruang yang tersedia.
Sejak saya selesai sekolah tahun 2000.
Yang bekerja sama dengan Bank Indonesia.
Nah, itu yang harus kita pecahkan gitu ya.
Itu kita bisa membuat.
Caranya bagaimana? Caranya adalah dengan memberikan izin-izin dan melakukan grouping.
Ada lebih dari 2.000 toko berjejer di kawasan ini.
Airbnb and these sorts of platforms banned, or some limit of 99
Protokol akan mengatur untuk.
Anda bisa menitipkannya kepada orang kepercayaan Anda yang tidak mudik.
Karena kalau kita melihat di luar saat ini negara-negara Eropa, Amerika Serikat, begitu bahkan Tiongkok saat ini juga tengah berjuang kembali.
Alias tidak terlalu muda dan tidak terlalu tua.
Tapi kayak sekarang kan Mas Tera kan menembak nih kan bukan Mas Tera doang.
Untuk sentimen luar negeri, Bank Sentral Amerika Serikat atau The Fed di
Kedua, sudah ada infrastruktur pembangunan infrastruktur tol Trans Jawa, pesawat terbang yang cukup bagus.
Yang berbelanja kebutuhan sehari-hari di Jakarta.
Ya, betul. Nah, ini apa aja yang diliatin, Mbah? Yang diperhatikan?
Gara gara udah bisa beli rumah gara gara main tarkam.
Kalau kita lihat di Jawa Tengah banyak daerah yang merupakan sentra.
Oke, Mbak Mira, terakhir, apakah buruh akan menggelar aksi merespon penerbitan Perpu Cipta Kerja ini?
Ada yang 15 tahun, ada yang 20 tahun, sudah rusak Pak ini Pak.
Di grup E dan F yang akan berlangsung hari Kamis juga akan ada pertandingan Oman Kyrgyzstan yang juga bisa menentukan posisi Indonesia.
Gak pernah latihan individual, latihan weight training, gak pernah.
Yang jadi perhatian pemerintah yaitu khusus darat, yaitu Pelabuhan Merak.
Karena rutinitas dan kegiatan yang seperti itu-itu saja, monoton.
Artinya memang nah ini mungkin satu hal yang harus dilihat dari tatanan politik luar negeri gitu ya.
Udah gila itu kalau udah Sabtu itu.
Agar gula semut mengering sempurna.
Obat-obat masih diimport bahan bakunya.
Lebih dari 60% responden mengkonsumsi minuman manis lebih dari satu kali per hari.
Arsad menambahkan, selain calon haji,
Karena kan kita kan nggak di satu tempat yang sama.
Yang baik itu repetisi mungkin at least 10-12 kali.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan, demikianlah sekilas info yang
Lebih patenin di syutingnya sih.
Yang mengaburkan perasaanmu terhadap Allah.
Bener dong, langsung kita datengin nih dari jauh-jauh nih.
Namun karena itu terjadi di lahan gambut, upaya pemadaman tidak bisa hanya berlangsung sebentar.
Mengaku senang sebagian materinya dikabulkan.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.
Trade-trade dan pemain-pemain yang baru masuk di klub-klub nih.
Jadi 90% bahannya di es krim ini adalah durian asli.
Sementara sang suami yang mengantarkan pesanan.
Sekaligus memperkenalkan permainan ini pada halayak umum.
Tentu kan kita harus cari ke pokok masalah utamanya apa.
Di mana-mana adalah orang Yahudi, istilahnya seperti itu.
Artinya Pak Presiden komit menjaga demokrasi dan penegakan hukum yang baik pada saat yang sama.
Untuk kemudian apa saja yang ingin disampaikan sebenarnya oleh pelaku.
Ya, gue agak penasaran kenapa sebenarnya lu pilihnya tuh Alip John gitu. Apa mungkin hanya karena deket teman biasa atau gimana?
Karena kalau orang itu sudah jatuh kepada stadium akhir dari penyakitnya, sudah parah.
Masjid ini punya arti penting.
Karena saya mau main itu saya kelihatan keren, cantik.
Since baby, you know, ain't nobody drop shit. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Komisi yang membawahi perempuan-perempuan di dunia balap.
Semester pertama itu produksi tentunya lebih tinggi daripada semester kedua.
Jadi diam di rumah itu semua pilihan terbaik.
Apa namanya, ada kekurangan pemahaman atas perkembangan dunia saintifik, dunia kesehatan yang sekarang.
Sholat tarawih itu suratnya pendek-pendek.
Ungu atau ada gambar bunganya.
Yang tidak lain dengan kondisi yang sekarang sedang dilakukan oleh pemerintah.
Yang berada di food court gedung perkantoran WTC Sudirman. Pas Haji, makan gratis.
Yang penting di dalam proses pencapaian.
Termasuk dalam perayaan Paskah.
Namun kini, toko buku pertama di Jakarta itu telah berubah menjadi hotel.
dan nyebut merk dong biasa aja dong
Lalu pembelian tiket bisa dilakukan melalui website PSSI.
Australia mengumumkan penyelidikan 12 bulan atas responnya terhadap pandemik tersebut.
Yang memitra dengan salah satu perusahaan pinjaman online Danacita.
Namun tidak bisa dengan konsep direct debit.
Benar saja, sejenak berbincang dengan mereka.
Apa nanti yang dikeluarkan ya tunggu saja.
Kita harus pakai tenaga dari sini.
Sesama siswa Paskibraka.
Bagaimana Pak untuk mengantisipasi kehadiran calo-calo nanti Pak yang mungkin bisa memanfaatkan momen ini Pak itu Pak?
Cpts dan juga timnas Indonesia gitu secara sistem. Dan.
Yang atlet baseball dulu, atlet softball dulu, udah pensiun. Terus kayak nggak tahu mau ngapain.
Kalau memang perusahaannya bagus, ya silahkan disesuaikan.
Mereka tampil di berbagai fan zone.
Bahwa kita tidak boleh underestimate.
Menambah kesan sejuk di tengah panasnya Bukit Kapur.
Dari sisi produksi, lapangan usaha dari industri pengolahan, perdagangan,
Entertainmentnya dapet banget sih ya kalau trik ya.
Kenapa pertanyaannya tidak digunakan?
Kerupuk mie kuning adalah salah satunya.
So we know that these whales have evolved to exist in quiet ocean conditions, but over the last hundred
Turis bisa saja membeli bakpia di toko-toko sepanjang Jalan KS Tubun yang membelah Kampung Pathuk, Ngampilan, Yogyakarta.
Tujuannya agar ular yang dievakuasi tidak terluka.
Selain itu, petugas medis melakukan pertolongan pertama untuk para korban selamat.
Yang tergabung dalam kontingen Garuda Indobat 23N UNIFIL.
Atau bagaimana, Prof Amin? Ya.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Sudah ada yang UKM yang bikin simulator kapal selam.
Hal-hal efek-efek baik ini nggak bisa kita dapat.
Mungkin pimpinan atau orang penting atau tokoh masyarakat juga sering datang ke sini, Pak. Iya.
Supaya satu, karena kalau wali murid sudah dapat suratnya dari Kepala Dinas Pendidikan.
Kalau misalnya kita mau menghindar dari barang impor sekaligus, itu memang sulit sekali.
Dan juga mungkin kalau disewakan itu laku gitu ya.
Tapi saya melihat itu basisnya adalah artikulasi terhadap posisi PDIP ketika melawan Prabowo dan yang di mana di belakangnya ada Jokowi.
Menggarap tentang wisata, kuliner, dan juga wisata religi. Dan untuk saya sendiri nanti akan berjalan.
Dipole. It is in a positive mode, and also El Nino.
Jadi selain Mbak Siva.
CPNS, tapi ada P3K juga yang banyak.
Harusnya kan kemanusiaan ini semua orang tuh ya setuju bersatu.
Jadi ini menunjukkan tidak ada perubahan sama sekali.
Paman, tante maupun kerabat keluarga mendiang Yosua mengaku putusan hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sudah sesuai dengan harapan mereka.
Waktunya, selamat jalan, hati-hati di jalan.
Produk domestik bruto Indonesia diberikan kontribusi pelaku UMKM kurang lebih berapa?
Karena kita yang lebih tahu kan kekayaan kita yang mana, kemampuan kita seperti apa gitu.
Pasti ada efek-efek yang bisa kita kritik gitu.
Amerika bisa, di Eropa bisa kan.
Menjaga kecepatannya berada di 70 km per jam.
Saat ini memang kondisi global kita lihat ya mulai dari perubahan iklim.
Bang ya. Waduh, tidak mau makan, tidak mau minum.
Sekarang. Makanya ketika problem ini muncul.
Tapi kalau untuk eye cream aku belum pernah coba sejauh ini.
Akhirnya bisa kepotong ini, dibantuin.
Dan saudara siap untuk merelakan diri.
PT Bio Farma Tbk menyatakan selain Sputnik V dari Rusia,
Tadi saya tanya ke Pak Budi Waseso, di gudang sudah ada.
Cuman akhirnya ya udah gue berangkat.
Udahlah jangan serang lagi kayak gitu.
Karena menurut saya bansos ini adalah kewajiban negara dan rakyat berhak mendapatkannya.
Saya dengar dari rekan-rekan yang sudah mendaftarkan.
You can't really do controlled experiments in the
Dan juga penurunan kendaraan berat itu.
Dan kerjasama dengan universitas.
Kita bahas bersama Hilman Latief, Dirjen Haji dan Umroh Kemenag, serta Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI, Ace Hasan.
Yang menjadi ikon tol ini.
Lalu dilanjutkan dengan penentuan tempo, ketukan, dan melodi.
Jadi yang pertama adalah sisi positifnya, yang kedua adalah sisi negatifnya ya.
Ya, selamat siang Daniar. Benar sekali bagaimana pasca kejadian penembakan yang terjadi di kantor MUI.
Kalau ada pekerjaannya berganti, status pernikahannya berganti.
Khususnya generasi Z tadi ya.
Pertama kita coba bahas secara umum dulu ya.
Kalau kita tidak import ini barang, apakah kita chaos?
Dan pembangunannya ini masih akan terus dijalankan, sehingga harapannya nanti begitu keluar dari gerbang tol Cikatama ini tidak ada bottleneck lagi.
Radio Advent Suara Pengharapan.
Kalau berbicara hedon mil, maka pasangannya adalah retirement fund atau dana pensiun.
Apakah nanti akan ada yang berubah?
Sekarang kita, iya banyak banget nih yang udah kita datengin.
Ada kemasan kecil 50 gram, ukuran sedang 200 gram, dan terbesar 400 gram.
Yang mana tidak terlalu ada perbedaan yang signifikan.
Hanya saja wajib diatur dan terukur.
Akhir-akhir ini ya.
Itu tadi beberapa poin yang disampaikan dalam konferensi pers yang digelar oleh BPOM.
Nanti semoga ya MK dapat mengabulkan.
Masuk ya terutama, kalau keluar nggak ada.
Tinggal kebiasaan yang kita harus bangun.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Di mana siklus budget itu bisa dimainkan oleh para pembuat kebijakan.
Ya, jadi memang gue betul dari SMA gue.
Nah, ini yang menurut saya harus dicermati.
Ditaati oleh semuanya. Tapi kan kita nggak semuanya.
Menjadi negara pertama yang industri sepak.
Ruangan ini menggambarkan keikhlasan seseorang dan mulai membuka hati untuk orang baru.
That some shops and retailers don't accept.
Ya, untuk menjawab pertanyaan itu, tolong bacakan firman Tuhan dalam Lukas 18 ayat 9 sampai 14.
Maka berpotensi penyelesaian kereta cepat ini akan terlambat juga.
Kita tambahkan lagi daun bawang, pemirsa.
Makanya persoalan di 2015 itu.
Kebutuhan ikan beong dipasok dari berbagai daerah seperti Wonogiri.
Andalannya yang susah juga dicari adalah
Terus untuk alat-alatnya juga kan beda, itu nambah biaya berat ya Pak?
Emisi kan, gitu kan logikanya ya. Betul.
Nanti hasilnya juga akan berbeda-beda.
Jadi menurut gue kalau ada sentuhan cewek di dunia balap nih oke banget.
Yang membuat usaha berjalan tidak baik itu.
Sampai jumpa. Bye bye.
Dalam jangka panjang jeleknya bisa seperti itu.
Gue juga sempet kan ngalamin kayak gitu.
Caranya bagaimana? Cek ulang.
Setelah semuanya siap, Ajis pun bergegas meninggalkan Kampung Bue bersama keluarga lainnya.
Pabrik segera. Jadi itu pertama.
Peran ya, itu market driven ya, sangat tergantung oleh hukum pasar ya, simple saja, supply versus demand ya.
Ada sedikit kurang cerita bagaimana?
Ini kesempatan untuk seperti apa yang dinyatakan bapak presiden.
Jadi itu mungkin merupakan suatu kendala juga.
Dan ini kiranya menjadi suatu pengharapan kepada kita.
Menggunakan lebih sedikit lahan, energi, dan metode produksi yang tidak terlalu intensif.
Alhamdulillah sih ada aja.
Ataupun MK mengeluarkan putusan kemudian dengan.
Untuk berkat Tuhan yang penuh kasih karunia, kami juga dikaruniakan kesehatan dan sukacita.
Bahkan dalam perjalanannya terbentuklah komunitas Sukodat Samin.
Ya tetap aja susah juga sih, Om.
Dan data indikasi maladministrasi, yakni jalan yang seharusnya digunakan sebagai fasilitas masyarakat berpindah tangan ke pihak swasta.
Tapi di satu sisi juga tidak boros. Seperti apa nih Mbak triknya sedikit mungkin?
Zia juga rajin mengunggah konten konten positif di media sosialnya.
Fitur turnamen dalam Big menjadi daya tarik bagi player.
Lontong lempak legend yang sudah ada sejak tahun 1997 ini milik Murtiningsih atau dipanggil Mbak Nur.
Baik, Ibu Siti Nadia Tarmizi, terima kasih sudah berbicara dengan kami dan juga memberikan pencerahannya.
Kalau dalam 3 lembar itu biasa bayarnya 500.
Nah, mulai fokusnya itu bener-bener tuh SMP kelas.
Ingin mendengar cerita-cerita seperti ini? Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan.
Bagaimana ada satu pelaku ini kemudian datang ke dalam kantor MUI.
Dengan izin Mbak Desi, nanti akan kelihatan penyakit sebelumnya.
Akhirnya dia mengekspos data data lain.
Protokol kita sih, kita setiap guest yang datang pasti selalu kita sanitize ya mejanya.
Karena ini bukan saja memang penting.
Kita ketahui ada tiga, penculikan, pemerasan, dan penganiayaan.
Tapi ya kalau gue denger dari Ko Deddy ini emang.
Menurut saya penting sekali karena butuh orang dewasa apalagi ya, butuh juga stamina yang baik.
Cuma kan kalau contoh mungkin mereka yang butuh kan mereka jadi yaudah nih Mas Riko maunya apa nih?
Membuat sate desa Sekip akan tetap laku.
Ini yang amat sangat disayangkan terjadi di Indonesia.
Jadi ya gue sekarang sih kalau ditanya masih balap atau enggak ya lagi enggak.
Dari data yang dimiliki KBRI?
Nah, tapi yang program perempuan di tempatnya Prabowo itu justru merasa kasihan.
Kalau memang aktivasi terjadi gempa akibat sesar Lembang cukup besar wilayah-wilayah.
Jadi penanganannya nggak komprehensif.
Dari foto buram ini terlihat cincin cahaya yang melingkari wilayah gelap.
Jadi ingin juga meningkat tren populasinya.
Kok rasanya jomplang gitu kan buat fasilitas.
Ya kalau menurut saya sekarang ya, untuk sekarang lihat hasil seperti itu ya kita lihat realita yang ada gitu.
Sehingga kenapa nggak kita bikin tempat wisata yang bisa ada city view dan.
Kita sudah menyiapkan produksi sebesar 4,5 juta.
Wah, lambung nih, ayo kamu anu produksi asam lambung yang berlebihan.
Karena saya tidak mau bikin salah di audit.
Nah, sebenarnya tuh biasanya dari SMA, SMP gitu kan sukanya nonton doang kan.
The only banking facilities that are available.
Belum seberat go-kart dan belum seberat balapan yang apa.
Kalau misalkan tersisa 5 detik nih.
Ini harus kita akui dan ini harus kita perbaiki.
Anda yang suka ke restoran Jepang pasti sudah tidak asing dengan unagi atau ikan sidat.
Itu sebenarnya Bangladesh singkatan dari orang tua bos. Singkatan kepanjangannya berarti Bangla Desa Empe.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mas Zulfi. Assalamualaikum.
Warna kuning spiko tetap dipertahankan sebagai warna utama karena menjadi perlambang emas.
Apakah mereka ini memang korban-korban yang tadinya trading?
Jadi di sini kalkulator nggak laku ya, Mas ya?
Cari kayu api dan lain sebagainya.
Itu kan juga termasuk harus dilacak, itu penting.
Pemerintah telah menetapkan Pertalite menjadi jenis bahan bakar khusus penugasan atau JBKP yang artinya produksi dan penyalurannya diawasi.
Existing di lokasi wilayah IKN.
Salah seorang penarik becak motor adalah Rusdi Sanidin.
Olahan sidat pun jadi menu andalan di sebuah restoran di kota Bandung yang menyajikan sidat dengan bumbu gulai.
Kalau kita melihat dari dot plot dari FOMC, sehingga memang ini agak sedikit mempengaruhi juga risk sentiment ya, khususnya di negara berkembang ya.
Nah, poin yang paling penting adalah di pembangkit listrik.
Pasti pertimbangannya satu adalah masalah harga.
Nah, hasil survei itu di Jawa Timur.
Itu nanti membantu para pendidik, bisa guru, ya, bisa ustadz di pesantren, bisa orang tua.
Nah, jumlah pemudik dengan kereta api ini sekitar 20,3% dari total pergerakan pemudik.
Bogor, Jakarta, Depok, Bekasi, semuanya akan mendapatkan beban goncangan.
Adalah aksi protes di dunia maya terhadap menurunnya penggunaan uang tunai dalam transaksi sehari-hari.
Dan dari tadi juga Pak Aziz sudah memberitahukan bahwa dalam seharinya dia bisa menghabiskan kurang lebih 6 liter beras.
Saya pun diajak untuk melihat beberapa proses pembuatan kain tenun secara alami.
Kemarin kita mendengar pidato Bapak Presiden ya.
Kemudian ada di salah satu mall.
Kalu orang Jambi, tahu galo.
Mohon nanti sesudah ini mungkin bisa dielaborasi.
Di tempat yang lebih tinggi.
Begitu saya tiba, mata saya langsung tertuju.
Hal ini dinilai kontras dengan bantuan yang mengalir ke Turki.
Kemudian bahan pelarut yang diedarkan ataupun bahan jadi yang sudah diedarkan dari pihak pembuat obat.
Kayaknya hentakannya bener-bener terasa banget.
Oke, kalau dari gue sih buat.
Tapi melihat juga bagaimana dari sisi
Memenangkan kompetisi perlombaan burung merpati.
Dengan penampilan sejumlah orang dengan pakaian tradisional.
Pokoknya kalau ada latihan pasti tetep di, terus biasanya diseling sehari sih, Senin terus Selasa off, Rabu baru ini lagi.
Hanya untuk memberikan panduan kepada masyarakat.
Dan itu perintahnya Pak Presiden itu memang betul.
Memang lebih kompleks dibandingkan game mobile ataupun konsol.
Nah, kalau tenis sih dengan Dila satunya di Jepang, satu di Indonesia dengan kalendernya masing-masing itu latihannya gimana? Hmm.
Sekarang berarti bokap lu visioner juga ya?
Orang yang murni.
Gitu. Nah, apaan tuh? Gitu. Wah, lu harus tahu Michael Jordan gini-gini.
Cakwe hangat sudah di tangan.
Sampai 6 tahun lagi saya pengen basket.
Tapi yang menggunakan pelarut juga banyak yang aman.
Mulai dari jamu kunir asem hingga jamu sehat pria.
Jadi kami ambil dari filosofi.
Mana zona oranye dan zona merah.
Dalam satu tahun, ratusan ton buah nanas dihasilkan dari daerah ini.
Jadi tetap kami mensuplai ada nasi untuk siap santap.
2016, Barongsai juga sudah
Nah, padahal kita tahu bahwa dari
Tapi kalau untuk pembersihan masalah.
Pengen basket makanya masuk Sinlui atau gimana tuh berarti?
Kanker, jantung, stroke, dan uronefrologi.
Pembuluh darah yang tadi terjadi aneurisma itu untuk pecah.
Di Indosport juga tadi gue baru nonton juga di Indosport.
Just want to get better. I don't care if I
Ketika gunung api tenang, manusia bisa menguasai ruang dan waktu.
Tapi kita mesti mengetahui keterbatasannya.
Karena kebetulan pabriknya ada di Inggris.
Yang tadinya secara otomatis diatur.
Kemudian kondisi darurat di jalur kontraflow.
Memory foam itu sebenarnya busa yang berlapis ya.
Maka saya kebetulan beberapa hari yang lalu.
Pertama adalah UMKM lokal, proteksi platform lokal, proteksi konsumen juga terkait dengan kualitas produknya.
Yang di Satya Wacana sekarang.
Demikianlah laporan yang disusun oleh Penry Buckley.
Dengan jalan membungkus tubuh kita.
Awalnya mikir mau ganti lensa dulu kan.
Jadi akhirnya jadi memecahkan konsentrasi sendiri gitu.
Simple basketball main. Jangan terlalu banyak style, saya bilang.
Dari yang awalnya di sekitar Istana Negara, Jakarta Pusat.
Atau power grid hingga 2 dan 3 tahun berikutnya.
Nah, Kevin ini dititipkan di hotel hewan yang khusus hanya menerima hewan reptil saja.
Air panas juga akan membuat adonan menyatu sempurna dan mengembang dengan maksimal saat digoreng atau disangrai.
Kecanggihan peralatannya, kelengkapan dan lain sebagainya kan mahal kan sebenarnya.
Membuat siapa saja yang lewat mustahil kalau tidak meliriknya.
Tapi ternyata kubu-kubu pendukungnya itu masih belum pada menerima gitu.
Beasiswa di SMK Bakti.
Artinya gini, kenapa di luar pemerintah mengejar vaksinasi?
Tentu mereka bisa melakukan nonton bareng di sini.
Konten prank Galih Los menuai banyak kecaman warganet di jagat media.
Gue berharap banyak juga yang lain yang mau ikut.
Untuk waktu Anda, Pak. Terima kasih, salam sehat selalu.
Oke, saya siap untuk tanding, mungkin dengan gaya yang baru lah.
Dan untuk membeli robotnya sekitar 42 juta sekian.
Ukraine. Mungkin dia latihan sambil perang kali.
Dan akan terbagi pemikiran menolong orang lain.
Berapa sih harga kondisi yang terbaik ya.
Gimana sih kalau di Cipayung itu situasinya? Ya pastilah.
Emas tematik Idul Fitri dilengkapi dengan fitur keamanan berupa microtext.
Sementara itu, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi meminta Kementerian Pekerjaan Umum
Diadakan selama 2 minggu menjelang Paskah.
Tidak hanya di 15 provinsi, tapi ini akan menjadi instrumen kita, model Indonesia.
Nah, ini juga salah satu potensi pengurangan hiu paus.
Misalnya seperti Arab Spring atau Hong Kong misalnya demokrasi.
Membuat Kabupaten Biak Numfor menjadi tempat wisata lengkap untuk dikunjungi.
Kita tidak boleh berlengah.
Kalau siang saya paling buat kumpul sama keluarga.
Beberapa kali dibuat jengkel.
Yaitu pelaksanaan PPKM dan PPKM skala mikro.
Di wilayah Mangga Besar, tepatnya di Jalan Hayam Wuruk, banyak ragam bakmi yang disajikan.
Setiap sudut kota Makassar dapat dijelajahi.
Sebutin lah Sixers dan lain-lain.
Beberapa kader memilih keluar karena sudah tak sejalan dengan langkah politik partai.
Saya mau beli sayur atau ikan itu.
Maka beban saudara itu, masalah saudara itu akan terasa lebih ringan.
Ya mungkin kalau roughly setahun itu ikut mungkin
Karena dia tuh punya impact dalam hidup lo.
Apa sih, mungkin kan sekarang bulu tangkis kita juga prestasinya jadi masih kurang.
Tapi kan saya udah mau pindah ke Kanada.
Selaku pakar political personal branding.
Kalika memasak sesuai pesanan customer.
Kita bekerja sama dengan PUPR juga karena PUPR juga membantu kita menyediakan air bakunya.
Dimulai dari Anda berbicara.
Karena lihat acting, mereka bisa digabungin jadi nyanyi sama dancing tuh bisa digabungin jadi acting.
Lu sering nembak, kata si Dursa itu kan.
Jadi itu juga ada juga kondisi-kondisi.
Berjalan selama 5 menit setiap 1 jam Anda duduk.
Jadi makannya jangan banyak-banyak, nanti kekenyangan.
Yang sebetulnya dia banyak kontribusinya paling besar dalam ekonomi kita.
Itu bagus banget sih menurut saya.
Walaupun kita perkirakan dari harga komoditas mungkin sudah ada perlambatan.
Ya istilahnya berarti KU lebih senior lah.
Kalau tahun 2022 dipastikan sudah di atas 5%.
Harapan kami kiranya siaran ini dapat bermanfaat dan berkat bagi Anda semua.
Ini benar-benar dasarnya hakim melakukan vonis itu kan pasti memperhatikan banyak sisi ya.
F2 merupakan hewan atau satwa liar yang ada di sebuah penangkaran tersebut yang merupakan generasi ketiga.
Sama soalnya kita pernah dengar juga cerita ini dari anak-anak Pontianak kan. Kalau Pontianak kalau nggak Immanuel, Petrus. Petrus.
Kurang bagus nanti bisa dicariin sama dia tim baru gitu.
Yang tergabung dengan aliansi militer ini.
Menjual lagi, sehingga satu pedagang.
Sektor usaha plus hilirisasi dan industrialisasi.
Dan bebas dari kandungan lemak jahat.
Kalau ada sesuatu yang tidak baik, yang tidak benar, akan kita perbaiki.
Bapak Anies Rashid Baswedan untuk merespon.
Jadi kami melihat pendidikan tinggi sebagai supplier pembentukan kelas menengah Indonesia.
Tapi yang juga mesti kita lihat adalah sepanjang kita tidak tergantung dengan barang impor.
Kita sendiri kemarin di rumah saya sendiri juga ada delegasi dari Ceko yang datang.
Yang dibuat oleh Peace Gen sebagai materi pembelajaran.
Tapi menurut gue emang mungkin ya itu dia.
Terus Mas Inal juga pakai sistemnya yang tahun lalu Gibet pakai.
Kalau 34 itu abis masuk komplek langsung di kanan deket lampu.
Nah, tungaunya sendiri itu nggak berbahaya bagaimana, tetapi kotorannya justru yang berbahaya.
Sebagai pasukan perdamaian Perserikatan Bangsa-Bangsa tersebut.
Beras merah mengandung zat besi dan vitamin B.
Oke, nextnya berarti itu ya. Gitu.
Tetapi kan Prabowo Gibran justru elektabilitasnya makin meningkat.
Artinya jalur jalur alternatif itu diberikan.
Dan Undang-Undang Perlindungan Anak pasal 80.
Atau bahasa Indonesianya apa, politik kantong babi ya.
Biasa disebut sebagai tuk-tuk oleh warga lokal.
Maniak basket masyarakat Bangka itu tinggi, Bu.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyebut pertemuan yang digelar merupakan diskusi bersama sekaligus rapat tim kecil.
Saya juga penasaran untuk mencoba berjalan di atas batang pohon.
jadi tag nya yang akan ditempelkan di hiu paus yang diberi nama ayo siapa
Sebagai tugas kita umat Kristen di dalam dunia modern di akhir zaman ini.

Account balance juga relatif juga defisitnya rendah.
Sekarang sedang direvisi di DPRD, di DPR RI untuk masuk ke paripurna.
Karena dia juga sudah menyesali perbuatannya.
Kalau untuk imunisasi bayi ini kan.
Lalu ditambahkan daun salam dan garam sesuai takaran dan aduk hingga matang.
Kementerian Perhubungan memprediksi terjadi lonjakan pemudik selama libur Idul Fitri tahun ini.
Karena itulah promotif preventif itu penting.
Bahkan harga ya tadi sawit sudah hampir 50%.
Itu kan kata lawannya dia ngotot ke ininya.
Dan ini bisa lebih menghemat waktu Anda.
Juga sebaliknya dari non muslim ketika ada acara upacara-upacara keagamaan.
Tidak hanya dari BKSDA, tapi juga harus informasi ini diketahui terlebih dahulu.
Ya, nggak bosen-bosen kalau kita datang ke Solo.
Udahlah, sekarang yang perlu kita kemanusiaan dulu.
Walaupun kalau kita lihat secara tren memang isu ini dalam sepakan juga sudah mulai diperbincangkan.
Jepang yang merupakan finalis Piala Asia sebelumnya.
Makan malam bagi sebagian orang terkadang menjadi momok, lantaran makan malam bisa menyebabkan kegemukan. Bahkan sejumlah orang sengaja menghindari makan malam karena khawatir beresiko bagi kesehatan.
Bella yang beralamat di Jalan Jenderal.
Rakyat membantu dari bidang budaya.
Separuh dari sisa yang ada untuk membayar sewa kuda.
Baterai yang digunakan dalam telepon seluler saat ini.
Juga kayaknya ya ketemu banjir lagi tuh di sana kayaknya. Wah, itu sebenarnya banjirnya.
Dan tentunya akan terjadi faktor pengenceran.
Yang berbeda adalah cara kita mendapatkan sampel.
To education, and also we tend to end.
Mengingat tadi masih akan berdiskusi dengan sejumlah elemen.
Meski demikian, pemerintah Indonesia belum berencana.
Kita bunyikan biar dikurangi poinnya gitu.
Yuk kita ke perdagingan selanjutnya.
Atau bahkan ada juga yang harus mengakhiri karirnya lebih cepat akibat cedera ini.
Oleh pemerintah atau target bersama kita.
Tekniknya sederhana, hanya dengan menggunakan paku.
Kalah. Jadi setelah SM juara saya masuk.
Secara garis besar, gula dibagi menjadi dua, yaitu gula alamiah dan gula tambahan.
Terus malamnya itu pakai tea bag, terus paginya baru aku ditutupin pakai concealer biar lebih cepat kan.
Targetnya apa sih sebenarnya belanja sebanyak ini?
Ini kan perairannya kan akhirnya kan internasional juga.
Berarti pas lagi di klub Perbasi itu siapa yang ngajak kak dulu kak tuh? Pas lagi masuk ke klub Perbasi itu?
Ada namanya push, ada namanya yang freestyle.
Pemesanan tiket dapat dilakukan melalui aplikasi KAI Akses hingga kanal resmi yang bekerja sama dengan PT KAI.
Sambil jalanin kuliah sih.
Tanpa ada kebijakan tarif yang menyertai itu, ya sudah.
Oh iya bener bener.
Namun korban juga tidak mengenal anggota lainnya.
Inilah fakta-fakta tak terbantahkan yang muncul di ruang sidang.
Dan satu lagi sih sebenarnya yang gue agak surprise.
Batch yang beredar di Indonesia maupun di Inggris itu berbeda.
Baik itu kepala daerah, anggota DPR, DPRD.
Nah, untuk mengupayakan naik minat perempuan itu gimana, Mbak?
Jalan Dadali, Kota Bogor, Jawa Barat.
Sehingga bisa memperkenalkan ini ke banyak orang.
Akan faham dan akan menyampaikan.
Yang pertama itu selain lebar, ya.
Ramzi, Pangeran, serta Putri tadi.
Mungkin jalan kaki dulu, setelah itu lari-lari kecil.
Itu kan masa COVID pada waktu itu.
Yang paling parah terkena dampaknya adalah para siswa.
Law enforcement, dan saya sampaikan tadi.
Selesai tugas juga ketika bendera dibentangkan berhasil.
Ciri khasnya kupat nih, ciri khasnya doclang, kupat tahu doclang ya itu salah satunya pembungkus daunnya.
Atau budget, kemudian juga mempertimbangkan suku bunga bank.
Ya, LRT Jabodebek mengadakan uji coba terbatas mulai Rabu 12 Juli 2023 di tiga titik, yaitu Stasiun Dukuh Atas, Harjamukti, dan juga Jatimulya.
Dan nanti SKB itu memang harus sudah mulai one way.
Tapi kalau kita lihat bagaimana nantinya undang-undang ini akan diterapkan terhadap
Nah, apa catatan penting yang harus diwaspadai? Filter bubble ini.
Gue 16 tahun kayaknya masih jajan teh poci gue di sebelah sekolah. Nah.
Sampai saat ini belum diketahui jumlah pastinya karena masih dalam proses penghitungan.
Berarti konsep gue bisa dibeli perusahaan sebesar itu kan berarti gue punya value dong.
Kirain dibawa-bawa ke mobil gitu lagi di stop polisi. Nggak boleh.
Evakuasi udara berupa makanan, minuman, powerbank, ataupun selimut.
Jadi mungkin ada PMN PMN diberikan, tapi mungkin dalam jumlah yang relatif terbatas.
Aduh, gue mesti ngeliat di IG gue dulu kayaknya gue baru tahu.
Risha inilah yang saat ini tengah dibangun sebagai rumah pengganti.
Yang kita sudah dengar di media, ada beberapa dibagi-bagikan.
I'm deeply honoured by this great privilege and look forward to representing the values, hopes and aspirations of all Australians. I will never underestimate.
Banyak juga kan kita science based organization, jadi kita cukup banyak ada tim scientist juga gitu ya. juga
Ya maksudnya event yang gede di dunia balap kan lumayan.
pada saat ini dari informasi yang kita miliki sekarang
Sehingga Dia memberikan putranya hidup di dunia.
Setiap Abah pergi berkeliling, namun ia tidak punya pilihan lain.
Nah, ini bagaimana proses dari ya mengevakuasi mereka atau paling tidak membantu pengungsian mereka.
Sesuai dengan misal lebar jalan.
Itu kurang lebih 70% dari total populasi inginnya sudah tervaksinasi.
Kalau nggak Florida itu di California.
Makanya kita untuk melakukan persiapan-persiapan.
Nah, alternatif lain mungkin memang dia selalu memilih rumah yang sudah furnished gitu loh.
Dan akhirnya membuat 6 titik lokasi di Kota Batu ini tergenang banjir bandang.
Jadi pada saat Anda duduk, waktu berdiri itu Anda kunci dulu core.
Sudah mulai merapikan ya tata kelola pertambangan.
Ini biasanya saya termasuk kayak tadi ada komentar warganet.
Lintas selatan itu tinggal sedikit saja di wilayah Jawa Timur sana yang belum double track.
Gue sih mendingan pakai baju kaos terus yang nggak perlu disetrika.
Tapi juga objek yang akan dievakuasi.
Kombinasi menu Nusantara dan mancanegara.
Pandemi COVID-19 merusak tatanan kehidupan masyarakat di Pulau Dewata.
Satu ruangan ini juga ada lulusan Rusia nih.
Agar makin segar, tambahkan selasih, air kelapa hingga nata de coco.
Beserta bermacam isinya ditumpahkan.
Terutama para pecinta dunia selam.
Sejarawan sekaligus Profesor Filologi Universitas Islam Negeri UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
Menuju pernikahan yang kudus.
Berarti Coach Dani bener bener nge-scout banget ya dari SMA kelas 2 udah diincar ya?
Uang tunai kini hanya mencakup 13% pembayaran di Australia.
Jangan lupa menambahkan perasan jeruk nipis.
Dengan penanganan yang sangat serius. Terima
Ini yang harus kita siapkan bahwa dia tidak punya satu kewajiban gitu.
Yang sebelumnya dipakai untuk dalam membuat obat agar lebih diawasi.
Menggunakan kipas angin terlalu lama, terlebih semalaman saat tidur,
Ada yang di bawah, ada yang di dalam juga.
Bagi Anda para pencinta wisata flora, kami ajak Anda ke wahana baru di Kebun Raya Bogor, Jawa Barat.
Dan teman saya yang satu lagi naruh di saham. Mm-mm.
Di X, ada di Instagram, ada di TikTok, dan juga ada di Facebook gitu ya.
Kayak PS3, PS4 gue udah nggak tertarik.
Dalam membersihkan dan perawatan saluran air. Wida Subianto, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Kesiapan arterinya. Tapi ini kami siapkan saja.
Bukan tertutup artinya ditutup terpal.
Pemain tuh bisa didiskualifikasi karena.
Dan pertajam pikiran kami.
Namun yang membuat berbeda adalah cara penyajiannya yang menggunakan mangkok dari bambu khusus.
Nama masjid ini justru menggunakan akronim dari kalimat berbahasa Sunda.

Kalau makan burger itu rasanya nggak lengkap.
Lahir di tahun 1953 dari tangan penulis R.A. Kosasih, Sri Asih tercatat sebagai pahlawan super pertama tanah air.
Walaupun masih melihat hasil pertandingan di grup lain.
Dan melakukan kompromi pada hal-hal apa saja yang bisa diterima dan tidak bisa diterima.
Nanti pembagiannya di Bulog itu adalah padi, jagung, kedelai.
Saling membantu, saling mendoakan.
Jadi optimisme netizen terhadap pemilu.
Maka kita akan melihat bahwa beberapa daerah dari Sulawesi atau dari Kalimantan.
Jadi tanggapan postingan itu adalah jumlah netizen yang nge-tweet.
Terus kalau mau berdiri saja lihat begitu saja bisa.
Aneka potongan daging ini juga dijual dengan harga yang jauh lebih murah dari biasanya.
Pak Toto, saya ingin tahu nih Pak, penasaran seperti apa ini bedanya antara batik Serasan dengan batik-batik lainnya?
Lemah dalam pengawasan dan implementasinya.
Dan untuk yang suka dengan traveling atau pengalaman.
Karena sebenarnya selain saya suka sekali apa, di alam gitu ya, di nature dari dulu, dari kecil.
Pelakunya atau orangnya sudah menghapus, rekaman itu masih ada.
Madu baik dikonsumsi saat tubuh Anda terasa lelah atau lemah.
Untuk membayar utang modal tanam.
Yang keempat, lampah pocong.
Yang dapat membantu untuk menambahkan volume pada area wajah tertentu.
Repeat yang pertama sama kedua kan teammate-nya beda-beda gitu.
Tetapi hamba-hamba diri mereka sendiri.
Ya itu tadi saya katakan, setengah jam dari showroom aja sudah berbeda harganya kalau dijual.
Nah, ini kan tadi kita masih sangat kurang ya jumlah dokter.
Lama. Rasanya tetap sama ya.
Karena kayak lu nggak, berarti lu nggak menghargai si pembuatnya.
Bisa kami sampaikan saat ini Gunung Semeru dinaikkan statusnya dari level 2 waspada menjadi level 3 siaga.
Saat berbuka puasa, ia hanya minum air putih.
Menjadi penutup jelajah Ada Apa di Singkawang.
Apakah Anda sering mengalami mimpi buruk, berhalusinasi saat tidur,
Yang menunjukkan kasih kita kepada sesama manusia.
Juta sudah mendapatkan vaksin itu bagi penduduk Denmark.
Nah, kira-kira bahannya apa aja dan gimana cara membuatnya?
Apabila yang dia dukung itu menang.
Yang Masjid Gede Kauman adalah pancernya.
Ya, tempat kedua punya didikan atlet sendiri juga.
Anjing lu ya, lu jangan bercanda lu gitu-gitu.
Karena apa? Karena uterotonika yang berlebihan.
Biasanya sih rasanya jadi tidak semanis biasa karena suhunya naik turun.
Yang pertama adalah fokus melihat apakah penghasilan yang sudah kita dapatkan sekarang bisa kita perbesar atau tidak.
Di bulan Juli, ajang internasional Olimpiade Paris 2024 sudah menanti.
Menurutnya, passing dan kontrol bola merupakan kemampuan dasar yang harus dimiliki oleh setiap pemula.
Kini wisma-wisma tersebut sudah tak ada lagi.
Wah, tapi kalau ngomong-ngomong soal heeh, kalau ngomong-ngomong soal puasanya ini berarti dari jam berapa sampai jam berapa ini kalau misalnya di tahun ini? Jadi semakin semakin

Iya kan. Nih Kas, untuk mengakhiri obrolan kita, kita ada games, Kas. Ada games.
Salam sehat, terima kasih.
Itu tadi beberapa alasannya THC di Indonesia itu tinggi ya.
Nah, di emotion juga ternyata terjawab bahwa emotion paling besar itu adalah emotion disgust gitu.
Karena kalau tidak nanti akan sangat mempersulit.
Dan salah satunya agak lebih ketat lagi.
Saya bukan hanya kepada orang umum.
Sejumlah upaya pengetatan dan pembatasan pada sejumlah sektor yang dilakukan Pemkot Bandung adalah kebijakan yang tepat.
Karena kan desa ini kan berada sekitar 2 jam dari kota Sumbawa besarnya.
Sekarang challenge-nya buat STY, berani nggak atau mampu nggak STY bawa Indonesia menang lawan Jepang atau draw gitu kan.
Ini akan menjadi ajang pengenalan produk-produk Bali yang sangat juga disukai oleh negara-negara asing.
Kita juga akan melanjutkan sesi tanya jawab.
Dalam kesempatan itu, Putri memberikan Golden Buzzer America's Got Talent 2023 sebagai persembahan untuk Presiden Jokowi.
Anu. Abah.
Dan juga keberadaan hiu paus itu sendiri.
Ada nembak, ada mau manggil Brimob.
Setelah itu, 2 atau 3 tahun kemudian.
Umum aja. Kayaknya ada S M L XL gitu.
Iya, tanaman ganja itu juga ditanam di sana.
Jadi kami bersependapat dengan apa yang beliau sampaikan.
Kayak yang gue bilang, gue lebih suka yang adanya aja gitu.
Laki-laki tidak diizinkan masuk ke dalam ruangan tersebut.
Sarah dan juga Farhanisa. Kemudian untuk rute kedua atau lintas kedua yaitu ke Cibubur, ini ada 12 stasiun dari Dukuh Atas hingga ke Harjamukti.
Lu sebenarnya lebih setuju emang rookie combine kah yang harus diterapin di Indonesia draftnya atau gimana?
Gitu ya. Ada yang ngasih juga kadang-kadang.
Yang dialami oleh 8 anggota ICW.
Ketinggian air mencapai 1 hingga 2 meter.
Kalaupun berkumpul dia hanya bisa 5 orang di dalam rumah, lalu kemudian 10 orang.
Bahannya seperti ini, putih.
Bukan yang dari umur belasan, ya belasan ke bawah, 15 ke bawah gitu.
Hingga 13 April di beberapa wilayah pesisir di Indonesia.
Atau imunisasi dasar lainnya, yaitu vaksin DPT untuk difteri, pertusis, dan tetanus.
Kenapa? Karena produk investasi pendapatan tetap terutama yang memberikan bunga biasanya akan naik.
Kepada para calon presiden.
Musim mudik Lebaran tahun ini tidak hanya menghadapi tantangan kemacetan.
Muter-muter. Nggak takut sama kudanya? Nggak takut ya?
Ada sedikit rasa segar, asam, dan rasa yang unik dari alpukat avokadonya.
Kayak kemarin dibikin presidium sepak bola nasional.
Yang sudah disterilkan untuk menjaga nutrisi dan kesegarannya.
Umat yang akan melaksanakan sholat Jumat datang mengenakan sarung dan peci penutup kepala serta membawa sejadah.
Price-nya lebih murah, time-nya lebih cepat.
Kalau KBRI kan supply logistiknya lebih banyak.
Memang mie sagu ini bedanya sangat kenyal.
Badan Pangan Nasional sudah mengeluarkan relaksasi harga.
Oke, kita juga bangga sebetulnya jadi penonton nanti untuk tayang di Indonesia ya.
Saya pro perdamaian dunia.
Nah, ini merupakan terobosan itu ya.
Rasanya, buka sejak pukul 6 pagi, kedai ini langsung diserbu pembeli. Menu-menu yang menjadi
Dan mampu meraup omset 500 hingga 900 juta rupiah.
Berarti sekarang ke-24. Kali ini.
Apa sifat dari digital itu?
Itu akan tetap bangunan yang kuat kalau seperti bertulang besi itu.
Bahwa itu bahkan lebih dari apa yang bisa kita lihat, kita bayangkan.
Jadi memang dananya itu seperti agro ya.
Kalau kamu ingin sukses.
Yang ia namai Tuptil Uwu.
Ya, gempa yang terjadi di Cianjur, Jawa Barat dengan magnitudo 5,6 membuat gempar masyarakat.
FOMO itu adalah singkatan dari fear of missing out, sehingga menimbulkan aktivitas di mana seseorang mengambil keputusan untuk berkonsumsi atau spending berdasarkan apa yang orang lain juga punya.
tapi apakah ada pernyataan atau menyampaikan langsung ke pemerintah indonesia terkait hal ini ibu
Dosen Sosiologi FISIP Universitas Negeri 11 Maret, Surakarta.
Iya, Mbak Nana, memang statement dari Pak Luhut ini kemudian menciptakan cukup banyak spekulasi.
Kami melihatnya positif semua komoditas ya.
Semoga kan pada terinspirasi kan.
Baik, Mbak Anggiastri, kalau tadi kita melihat jawaban yang disampaikan oleh Lesti Kejora terkait
Gue paling suka crossover karena menurut gue itu paling simple dan buat gue efektif buat ngelewatin lawan.
Oh, jadi bisa milih gitu ya.
Terima kasih, selamat malam.
Sudah mencicipi makanan pembuka, saya bersiap untuk mengisi perut dengan
Awalnya sekitar tahun 2005, lokasi di aliran Kali Angsana ini adalah lahan tidak produktif.
Pada saat pilot membelokkan atau autopilot membelokkan pesawat.
Pencipta kita patut dihormati.
Dan ini juga lagi-lagi pada saat 2019 itu tidak pernah dianggap teknologi informasi itu.
Artinya memang itu menjadi ciri khas masing-masing ya.
Yang pertama stabilisasi di tingkat konsumsi, ya, artinya harga di hilir untuk menjaga inflasi plus minus 1 dari 3,5.
Yogi Tujuliarto, Robin Kitt, Jakarta.
Dengan sintetis. Nah, hibridnya JIS ini.
Badan Pangan Nasional bersama dengan para pelaku usaha penggilingan padi.
Sehingga kebutuhan energi yang affordable itu menjadi kunci.
Apakah ya seseorang capres atau cawapres secara politik punya narasi yang match?
Ke depan, wah, kita jangan macam-macam di PSSI.
Dari Jakarta Utara, saya bergeser ke Jakarta Selatan, tepatnya di Kemang.
Itu akan menimbulkan sebuah hal yang
Yang berdiri sejak 1955 menjadi memori tersendiri.
Bagaimana situasi yang muncul di lapangan besok.
Boleh di ini Mas Haji disajikan.
Supaya pilpres kita nggak punya masalah sesudahnya.
Ya saya serius sekarang di sini.
Itu kan lu harus apply online berapa bulan sebelumnya. Heeh.
Sempat disentil juga sama PBNU misalnya.
Oke, ya dia juga udah mau lulus ya. Ya.
Nah, memang di sisi lain Bali ini kan memang.
Prasojo untuk mengambil undian.
Itu tahun 90-an ini banget ya.
Mumpung masih ada kesempatan bikin proyek, ya bikin proyek.
Nah, ini meningkatkan resiko dengan sangat signifikan.
Jadi kalau kita memilih bangunan yang aman dan kokoh, sebenarnya nggak perlu takut gempa.
Muncul Aldila-Aldila lain.
Pelanggan hotel reptil ini bukan hanya dari Jakarta.
Jadi termasuk di antaranya meningkatkan income dari satu dari sektor formalnya harus betul-betul lebih smooth ya pemulihannya.
Ini dan bagaimana warga harus menyikapinya, Mas?
Obama Online Operation itu memunculkan yang disebut One Million Strong for Obama.

Sudah bisa melakukan tradisi tradisi bulan puasa ataupun Ramadan di Denmark.
Kami tidak melihat adanya mobil Anies Baswedan yang melintas di lintasan ini.
Mereka juga melakukan pengukuran dan sampel.
Mungkin kan sesuatu kayak clutch atau skill nembak gitu.
Berkumpul di gedung parlemen mendesak pemerintah federal.
Dikondisikan kandidat berikutnya yang.
Ada, tanya aja kepada si Anu, BPKP ada dia.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Jadi gue cari tantangan baru lewat bisnis.
Meskipun telah mendalami dunia pedalangan sejak duduk di bangku kelas 4 SD.
Meski sempat kesulitan, mamalia berbobot 70 kg ini akhirnya bisa ditangkap.
Misalnya, perlu membiasakan diri untuk tidak mengkonsumsi makanan dan minuman manis di depan anak.
Untuk main di misalnya kita let's say ngomong NSH walaupun duit gak banyak.
Posisi Amerika Serikat dan Eropa kan pasti ikut dengan Amerika Serikat itu.
Coba lo gambarin Laut Hitam tuh gimana sih?
Tapi sebenarnya benar nggak sih seperti itu informasinya?
Apakah terdapat perbedaan vaksin di antara warga?
Dengan yang seperti yang tadi gue udah bilang ya, di akhir 2021 banyak banget yang sudah membuat acara offline, bahkan di salah satu kota ada yang sudah membuat festival gitu.
Dengan pengiriman melalui jasa kurir online.
Warung ini menyediakan makanan dan minuman ala rumahan.
Coba silakan tadi dijelaskan lagi, Mbak.
Itu kalau pengundian cottage itu gimana sih kok?
Memenuhi 40% belanja pemerintah barang dan jasa ya untuk dari UMKM gitu ya.
Dengan ciri khas kuah bening namun tetap kuat secara rasa karena terbuat dari rebusan tulang sapi.
Misalnya dari segi teknis kan mungkin tipis-tipis lah ya Mas Awi ya.
Apakah ini memang ditujukan kepada apa namanya?
Miki, kalau keuskupan di sana kan sudah menyatakan melalui surat terbuka.
Gue tadi lupa juga di awal untuk home base.
Untuk itu, lahan atau lapangan kosong serbaguna diperlukan sebagai area parkir di kawasan tersebut.
Tapi jumlah yang real ini sekarang yang lulus itu hanya 12.000. 12.000 pertamanya
Jadi pertamanya itu kita bersama dengan FIA dan juga Formula E 2 tahun lalu kita bikin Girls on Track.
Nah, setelah ini kamu planning.
Klasifikasi gitu, yang lansia dan mana yang bukan lansia.
Di mana kita menginap malam kemarin.
Kampung ini memiliki 36 rumah adat yang dihuni oleh 426 penduduk.
Peziarah yang datang biasanya melakukan sejumlah ritual.
Ada aja, cuman sih nggak begitu rame gitu.
Memahami kemampuan finansial masing-masing itu bisa dilakukan dengan cara mencatat pemasukan kita dan membandingkannya dengan pengeluaran.
Nah, ini artinya tadi Mbak bilang sudah banyak kerjaan soal fotografi ini menunggu.
Dulu ada Ko Raymond Sebastian.
Dalam tindak pidana pencucian uang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Wasit kita. Dan ini PSSI.
Sehingga memang berikan keputusan untuk bisa digunakan mekanisme emergency use authorization.
Ini tentu mereka-mereka yang percaya.
Gitu loh. How the COVID crisis made American more financially secure.
Dimulai dari 500 juta rupiah hingga 2 triliun rupiah.
Tenaga dari mulai spesialis sampai subspesialis sampai super spesialis kita udah punya.
Harganya pun terjangkau, mulai dari 20 hingga 35 ribu rupiah per porsi.
Paling tidak persetujuan dari Israel untuk bantuan bahan bakar ini.
Nah, sejatinya jangan pemerintah ini membuat kebijakan yang memancing rasa ketidakadilan publik.
Jadi bagi para wisatawan yang berkunjung bisa berenang ke dalam gua sepanjang sekitar 150 meter.
Bahwa kondisi ini sudah terjadi 2 bulan yang lalu.
Dan itu gue lakuin sama dua hal.
Tapi malah di dunia online ini yang harusnya terbuka menjadi filter bubble itu.
Apa namanya, problem ya jika itu dilakukan kepada konten kreator.
Sampai selesai. Nah, dengan cara itu kemudian.
Oh gitu, bokap suka bola.
Sebelum kayak move on ke Le Mama.
Ya, memang sando ini merujuk pada roti lembut khas Jepang isinya katsu.
Nah, yang perlu kita ketahui kapan GCERT itu sudah beroperasi, sudah berjalan, di mana saja.
Yang berkaitan dengan kebutuhan kita sehari-hari.
Akhirnya aku dari Vietnam itu langsung terbang ke Paris.
Sebelum kita ngomongin Bali lebih lanjut.
Dari informasi yang tadi saya sebutkan dari Wasekjen MUI Arif Fahrudin.
PO Box 8090, Jakarta 12810, Indonesia.
Tema yang paling relate ke semua orang.
Nah, yang membedakan situasi dengan situasi-situasi sebelumnya.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.
Mulai dari pangkalan, distributor, pengecer.
Orang bisa mengomentari sesuatu yang sedang real time terjadi.
Upayakan juga cobek tidak menutupi bagian dinding dalam tungku pembakaran.
Kalau tidak, maka bisa dipastikan trotoar mahal yang sudah terbangun ini tidak akan banyak digunakan berjalan kaki.
Dari rasanya, mayonya, mungkin kita bisa bikin lebih strong, dicocok sama lidah orang sini.
Eh, pas juara tembus ke 80-an.
Bisa jadi memang investasi properti itu masih sangat menarik.
Rizky mengatakan tak pernah berinvestasi di luar sektor riil.
Sehari ini bisa habis sampai berapa ekor nih, Pak?
Bagi pasangan suami istri, keharmonisan dalam rumah tangga dipengaruhi oleh banyak faktor.
Dia dapat fee, fee itu akan masuk ke rekening penampungan.
Abang Ade kusut juga nih, yang satu suka telat, yang satu didiemin ngelunjak.
Skenario-nya saya menulis bersama dengan Prima Rusdi.
Berarti admin dari kelas 4 SD itu berarti tahun berapa tuh? 2000? 2004. Buset.
Dan istrinya satu warga negara Palestina.
Banyak orang yang menyebut diri mereka orang Kristen.
Ada harta kekayaan dan rekening untuk disita dan kembali.
Ukurannya bisa lebih besar dan lain.
Tapi yang paling enak menurut aku.
Dan banyak program yang sebenarnya berbau digital.
Dia telah memproduksi sekitar 200 item pernak-pernik seperti kaos, hoodie, jersey, topi, mug, dan goodie bag.
Karena kita mau di 2045 kita menjadi negara yang kuat.
Ngelihat mobil para pemudik yang atasnya kayak gini nih.
Sehingga dari segi ini saya kira yang paling utama ke depan adalah perbaikan dari struktur capital dari kedua perusahaan ini ya.
Saya juga bisa melihat aneka ragam ikan yang berenang di sekitar dinding goa.
Kualitas beras yang dijajakan oleh para pedagang ini juga sudah mulai naik begitu Syaza.
Kalau misalnya pejabat publik tetap menjabat sementara saat yang sama harus mencurahkan perhatian kepada kampanye, tentu akan menjadi isu.
Dibanding misalnya Piala Dunia Senior.
Langsung dari Qatar, terima kasih banyak.
Setelah melihat langsung kebun kopi, saya berkunjung ke Kafe Kidemang yang terletak di Desa Sinarjaya untuk mencicipi kopi asli Sukamakmur.
Kita mau ngingetin buat penonton.
Selain bentuknya yang sekilas mirip ikan piranha.
Sekitar ya 35 sampai 40 tahun lah.
Mungkin udah biasa kali ya, karena udah biasa jadi ya udah gitu kan, udah tahu kerjaannya begini.
Karena kalau tidak seperti itu,
Ini pertama kali kemarin PSSI meng-announce atau mempunyai.
Terus kita dobrak pintunya gitu.
Nginap di satu kamar ternyata.
Baku membuat roti hangat sederhana, hanya tepung terigu, gula, mentega, garam, dan ragi untuk pengembang.
Tidak terlalu tasty, tapi sesuai selera tetap enak juga.
Di daerah Tangerang. Gue kira yang di golnya DBL.
Rasa senang penumpang seolah menjadi kunci bagi Delman untuk terus ada.
Serta outwear atau pakaian luar yang windproof sehingga kehangatan di dalam tubuh tetap terjaga.
Kalau kami sebagai warga gitu ya, adanya Kampung Anggur sih nggak ada masalah, justru ya istilahnya sangat mendukung.
Tapi menjadi produsen kue keranjang tidak melulu soal bisnis semata.
Yang khawatir menurunkan elektabilitas partai politiknya.
Sehingga tadi yang aturan perpres sebelumnya tidak ada persoalan apa namanya keuangan itu.
Setiap kegiatan kita itu sebenarnya ada cost structure.
Sebagai pejuang pemberontak komunis, Jaslen lebih merasa marah daripada takut dengan peristiwa yang berulang ini.
Jangan terlalu tinggi, jangan terlalu turun. Jadi dia seimbang.
Bapakku. Ayat ini sudah cukup jelas.
Rekan bertanding kemarin itu. Oke, saya mau ke Mas Umam. Apakah kemudian dengan merangkul semua
Mas, tempat pendidikan itu sudah sangat nggak layak.
Gitu ya, memang punya privilege bisa melaksanakan ibadah haji pastinya tiap tahun di Tanah Suci gitu.
Nah, langkah-langkah yang benar ketika kita akan melintasi rel kereta api adalah yang pertama,
Jadi akhirnya makanya dari sana lebih baik dipakai juga di posisi lima.
Lalu bagaimana harga siang hari ini? Saya akan langsung menyapa Suci Bancin.
Seperti akar mengkudu untuk warna merah.
Menjadi sangat signifikan untuk menjawab situasi.
Bahkan Direktur Keselamatan PT KAI sempat melakukan pemantauan langsung jalannya proses perbaikan yang masih terus dilakukan.
Oke, Mas Reza, dengan Anda sudah berkomunikasi dengan pihak Danpom,
Inilah galangan atau tempat pembuatan kapal yang digadang-gadangkan akan sebesar kapal Nabi Nuh.
Salah satunya adalah Brodianto alias Ki Brodin.
Yang nanti ke Semarang itu sebagian besar memang mudik ke arah sana.
Ntar dipilih juga sama pemain kecil, terus aku nggak dapet yang seharusnya aku bisa dapet kok. Kan pasti mikirnya kayak gitu.
Pak James, kalau bicara struktur bangunan yang tahan gempa, sebenarnya syaratnya itu ada apa aja sih, Pak?
Buat bikin rumah kampung.
Nggak dipenuhi lah gitu.
Karena mayoritas itu justru juga mendukung.
Tambahan yang banyak dicari untuk minuman berbasis tonik. Saat menggunakan bahan-bahan asli, penting untuk mempertimbangkan dan mendiskusikan asal-usulnya.
Dalam arti banyak hal, banyak faktor saya kira.
Tapi pernahkah Anda mendengar ada istilah tentang super cow atau sapi yang super?
Baik, Mas Toto Pranoto, terima kasih untuk perbincangannya pagi ini di CNN Indonesia Business Referensi.
Kemudinya miring ke kiri.
Botol minuman untuk isi ulang.
Jadi ketika saya coba ini memang rasa petisnya itu ada keunikan tersendiri ya.
Tapi menarik kalau kita bicara mengenai pendapatan freelancer ini kan.
Anaknya itu dan ini ya terpaksa dikabulkan yang 2 juta per bulan.
tadi pak rizal kan udah ngasih tau banyak banget insight yang menarik nih
Atau ketika dari orange itu cepat juga berubah ke merahnya.
IBL di sini kan enggak. You know everybody been waiting on that.
Saya suka perintah ini karena sangat indah.
Nah, itu tentu saja kita nggak punya.
Direktur Utama PLN Darmawan Prasodjo.
Untuk mendapatkan pengakuan ataupun untuk mendapatkan posisi.
Yakni Nyi Roro Kidul dan Macan Kumbang.
Ada yang pakai pepper spray untuk melerai orang berantem.
Hoxton Farms mengatakan lemak yang dibudidayakan lebih ramah lingkungan.
Sedangkan tadi dalam intro dengan CNN juga disampaikan bahwa harga beras naik, harga minyak naik.
Takut keceplosan, takut jadi teaser gitu.
Kayak apa ya, di tim, kalau di tim Setapak kan dulu banyak yang kayak gitu.
Dan dari kolaborasi dengan Tim dan May.
Adjunct lecturer atau dosen di Universitas Griffith yang juga pakar keamanan kesehatan global.
Saya pastikan mungkin Anda berada di salah satu kawasan atau lokasi pengungsian.
Apalagi sang ibu juga merupakan seorang guru sebuah SMA swasta.
Untuk sebagai gift atau hampers Lebaran.
Ku telah diampuni, ku jadi suci oleh darahnya.
Dia bola susah sedikit pasti naik.
Artinya memang bahwa kenaikan tiket ini cukup menjadi catatan kita.
Mulai dari kasus tunda hingga kurangnya kesadaran para orang tua.
Kalau dia mau membeli perhiasan emas, Mbak Megi, saya tidak masalah.
You know everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Like, you know. Nah ini Chen, mungkin kita obrolan selanjutnya kita kemas dalam bentuk games kali ya Chen ya.
Karena klaim dari pemerintah soal THC yang tinggi 18%, CBD yang rendah.
Di dalam nama Yesus yang mulia dan berkuasa.
Dalam kehidupan masyarakat Sumba.
Dan waktu apa yang lebih baik untuk memulai penjelajahan penuh cita rasa ini selain saat musim perayaan?
Saya bersahabat dengan orang Israel ada.
Dia itu bener bener fokus sama basket.
Bibit-bibit pemain badminton itu selalu ada gitu loh.
Baik yang Muslim kawin dengan Hindu.
Coba menikmati gulai kacang hijau menggunakan roti mariam.
Dari negaranya ke lidah orang Indonesia.
Anda masih di Indonesia melawan COVID-19, ada bahaya mengintai ketika alat swab tes bekas digunakan kembali.
Orang tua saudara yang menghadiahkan sesuatu.
Tapi ada restonya juga.
Terus kalau misalnya ada senior suruh jemput, misalnya di airport ya pasti.
Ini yang kami lakukan di Bali.
Jadi harus benar-benar diberantas gitu.
Mereka memberi makanan, perawatan, juga perlindungan terbaik.
Dan bisa cari yang disesuaikan dengan.
Dengan sebuah tindakan yang nyata ya Pak.
Hari ini digelar sidang gugatan sistem pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Namun kalau untuk misalnya kita make up sehari-hari seperti ini.
Terima kasih Tuhan. Kau.
Masih wajar sih sebenernya sih.
Di Jakarta rata-rata makan pastel itu biasanya dengan sambal kacang.
tentu kita tidak bisa menyalahkan mereka juga.
Maka kalau kemudian saya mau berbagi pengalaman di Jawa Tengah.
Halo, ya. Ya, jadi saat ini saya sedang karantina mandiri di Beijing, tepatnya di Fengtai District di Songjiazhuang.
Meski demikian, menurut Fadli yang paling mendekati makna takjil sebenarnya
Tentunya dengan terus dilakukan evaluasi dan inovasi-inovasi lainnya.
Ini menjadi cerita utama.
Mereka yang bijaksana akan menyimpan harta di sorga.
Kegiatan ini diharapkan bisa menumbuhkan jiwa entrepreneur para siswa.
Padahal umur gue masih bisa setahun lagi buat main di kelompok umur gitu.
Seperti halnya tenis dan bulu tangkis, teknik pukulan yang sering digunakan di antaranya.
Yang namanya FIFA World Cup itu jauh tiketnya lebih mahal dari konser apa pun.
It is not delivering the outcomes Australians with disabilities need.
Isu-isu kiri yang ekstrim.
Peningkatan insulin ini akan membuat sel dalam tubuh mengontrol kadar gula dalam darah.
Sehingga tubuh seseorang cenderung kekurangan air.
Bandung di Gor Citra Arena.
Mas Tera bikin dong sesi latihan seminggu sekali gitu.
Karena pemandangan yang ditawarkan sungguh menakjubkan.
Begitu. Nah, nanti ada kepuasan tersendiri.
Ikut klub Sultan gara-gara temen tuh kan ngajak, ada dua orang dulu, Adit namanya, teman Sultan.
saatnya menyebabkan swelter sitzt cl verl dua puluh sembilan dua puluh tiga dubbedance
Dan ini sudah merata di seluruh Indonesia atau masih ada kantong-kantong yang istilahnya?
Nah, kalau di sini tuh bebas, jadi bener-bener kreasi anak itu keluar gitu. Itu.
Yogyakarta tampaknya harus menjadi destinasi wajib selama bulan Ramadan karena aset kebudayaannya yang bersejarah.
Gak mungkin UMKM sekali lagi melawan produk-produk harga yang memang harganya sudah tidak masuk akal tadi gitu.
Bahwa dua perusahaan raksasa ini mau bergabung.
Wawancara pun saya lanjutkan di galangan kapal.
2, 3, 4, 5, 6, 7, seleh.
Berada di sekitar ruko di Jalan Kiai Tamin atau masih di kawasan Pasar Besar Kota Malang.
Dinilai mengembangkan ini sejak tahun 2002.
Itu milihnya pasangan sama Kristo gimana tuh?
Tapi saya tahu apa Jody, anu kan saya bilang biar, tapi saya satu aja, saya tidak akan pernah menerima apa pun dari sana.
Nah, supply-nya tetap, permintaannya itu meningkat.
Moskwa menolak tudingan tersebut dan mengatakan Rusia menerima anak-anak yang terpaksa melarikan diri dari Ukraina.
Karate atau menembak gitu kan.
Mau olahraga teratur atau tidak sama sekali.
Jadi sistem kaderisasi, sistem pendidikan, sistem literasi politik kita sebenarnya menuntut portofolio panjang dari seorang calon legislatif misalnya.
Bahan utamanya menggunakan ayam kampung jantan dan disajikan dengan gurihnya kuah santan yang pekat.
Dan kemudian untuk penentuan upah minimum sekarang dimasukkan kata-kata.
Karena kan memang negara Australia itu kan memang harusnya untuk suku aborigin, di mana kan pigmennya berbeda.
Gitu ya. Tetapi ketika ini sudah menjadi sebuah perilaku yang menetap.
Untuk bagaimana tetap harga gabah ya, di tingkat petani.
Ya, karena ada gejolak lonjakan, maksud saya lonjakan COVID di Juni, Juli.
Dari angka tersebut merupakan emisi sektor pariwisata.
Dan yang terakhir saya ingatkan sekali lagi.
Bangkitlah dan angkatlah muka kita.
Kecil tahun 67 didirikan oleh seorang berkebangsaan Hindia Belanda sebenarnya.
Jadi beda dengan yang di kendaraan umum ya.
Pembangunannya saat ini sudah berjalan.
Si pipa-pipa ini tuh jadi kayak connecting untuk air satu sama lain.
Bahwa pada saat seorang itu menjadi freelancer.
Bubur bakar ini merupakan perpaduan dari olahan bubur bakar Nusantara dengan bubur ala Tiongkok.
Ya, karena mereka kadang gini ya, terlalu diet ya mengurangi semua asupan dikurangi.
Ya artinya kalau apa namanya secara general pasti.
Mungkin saya agak sedikit menegaskan.
Pilkada. Kita 40 pilkada menang kok.
Tapi kalau kita bisa mencegah, maka inilah yang akan bisa membuat manusia bisa hidup sehat.
Lah, terus ini bagaimana ceritanya?
Karena itu kita kunci rapat memang di Bulog sebagai food reserve.
Pengembangan rumah sakit tadi dengan membagikan alat-alat yang canggih yang diidentifikasi dari mulai strata rumah sakitnya juga diperlukan.
Dan tanah ratusan meter yang dibelinya.
Bertanya untuk kapasitas webnya sendiri bagaimana ya? Kan ini pasti bakal banyak yang nanti keluar tiketnya. Apakah nanti ada antisipasi supaya webnya agar tidak down atau mungkin kapasitas maksimalnya apa sih?
Dalam daftar wilayah rawan banjir, yaitu jalur timur.
Tidak berarti rumah terlihat berantakan.
Antara di pagi-pagi habis sahur atau setelah buka sekalian.
Dan saya melihat optimisme setelah pemilu kemarin menjadi tidak nunggu-nunggu.
Ini biasanya di ciri-ciri yang agak perkotaan begitu ya.
Si siapa pemain Ignite teh, Cen?
Pada kucing ada penyakit panleukopenia yang lebih rentan menyerang anak kucing.
Nah, ini dari BPS juga sudah menyampaikan, Pak, bahwa
Kalau ada yang ingin ditanyakan mengenai perkembangan di Indonesia atau ketentuan-ketentuan lainnya, pelayanan kita selalu kita membuka diri.
Yaitu mengubah batu bara menjadi gas yang bisa ditabungkan.
Yaitu mereka yang mengasihi aku.
Gak bisa ngedance gitu mau jadi duta TikTok.
Selain mudah dilakukan, berkebun dengan metode hidroponik tidak membutuhkan lahan yang luas.
Salah satu yang sudah merasakan manfaatnya adalah Satya.
Dikaitkan dengan standar, dikaitkan standar dan batasan dari cemaran EG dan DEG dalam produk jadi.
Ngalir ikut arus, terjebak aja di situ.
Tapi ya mungkin kita sekarang nontonnya dua ke bawah aja.
Menebar kegembiraan bersama dengan seluruh rakyat Indonesia.
Dan yang direbut adalah kota-kota pelabuhan.
Sehingga pembukaan Bali untuk wisatawan asing tidak sia-sia.
Mengingat di ruangan dengan sirkulasi yang kurang baik,
Terus ya kata-katanya relate lah.
Di Jawa ini apa pun itu sudah berlebih infrastrukturnya.
Tambang kita banyak yang kelas dunia loh.
Tim SBS Indonesian selalu hadir setiap tahun.
Yang didasarkan pada keragaman etnis, agama, dan ras.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Sehingga benar-benar kita bisa keluar dari permasalahan COVID-19 ini.
Jadi biasanya satu hari setelah debat cawapres seperti sekarang ini, itu yang namanya postingan di TikTok itu pasti akan sangat banyak banget.
Daniar. Pelaku saat ini diamankan, Rio.
Dari cerita tersebut, dari kronologi tersebut dapat dipastikan bahwa ia berjalan seorang diri.
Tapi kan saya pengen dalam datang keadaan tenang, Om.
Tapi kan sekarang lama-lama aksesnya diperbaiki.
Di Australia, musim dingin terhangat yang pernah ada dialami.
Lanina selalu menyebabkan peningkatan produksi yang drastis.
Ya, mereka harus punya perlindungan lebih.
Makanya tidak heran kenapa kota Singkawang ini banyak etnis Tionghoa.
Ya, dampaknya memang ya jauh berbeda sama dengan dulu.
Waktu itu diminta hanya dua kota.
Irfan mendirikan Peace Generation bersama rekan sekaligus guru bahasa Inggrisnya.
Pemerintah telah membahas proposal batas sewa pada KTT perumahan yang telah diselenggarakan baru-baru ini.
Yang ya sudah barang tentu yang amat sangat menggembirakan dari saya.
Dasar ketentuan-ketentuan mengenai pengadaan lahan.
Apa yang kurang kok selama ya TC.
Bekas mesin cuci dengan bekas kipas angin, bekas dengan parabola.
Yang dapat dengan mudah dilakukan masyarakat sehari-hari.
Agustina mengaku kesulitan mencari kamar rawat inap untuk putrinya. Kalau ke rumah sakit katanya nggak ada yang terima, nggak bisa
Itu 1.200.000 per orang dan uang kontrak rumah 1.200.000 per KK.
Nah, setelah sekian ribu dolar dia berhenti tuh.
Tapi berinisiasi untuk mendatangi rumah korban.
Nah, putusan yang terbaru dari kasus salah satu perusahaan di Kalimantan Tengah juga ya.
Bahkan sebetulnya pada pembahasan dengan Kementerian Agama.
Lebih dari 5 itu nggak pernah kalau gue.
Sehingga alhamdulillah untuk wilayah Kota Semarang tadi malam sekitar jam 12-an itu sudah kering sama sekali.
Ya, puncak arus mudik Lebaran 2022 telah dilewati. Namun pekerjaan belum usai karena kita masih harus bersiap untuk menghadapi arus balik.
Nah, art ini ya seni sudah menjudge dengan tadi data yang ada dengan ini.
Hanyalah beberapa faktor yang mendorong penurunan.
Uang saya masih sisa nih buat beli dodongkal ah, jajanan pasar khas Jawa Barat.
Dokter Gizi Eleonora Mitaning mengatakan,
Asal Amerika Serikat, Eric Lincoln pada tahun 2007.
Karena dengan politik uang ini bisa jadi melahirkan pemimpin-pemimpin yang jauh dari harapan kita.
Karena cukup untuk pengawasan saja dan tidak perlu verifikasi.
Untuk ke sore-sore, tadi kita dalam kondisi dehidrasi, satu, kemudian kita juga dalam kondisi sudah menurun cadangan karbohidrat kita.
Huruf N, nutrition, adalah nutrisi.
Nah, untuk mengetahui suasana Ramadan di Perancis,
U17 itu paling banyak penontonnya 5.000.
Melakukan aksi teror bom di depan gereja katedral dan melukai 20 orang.
Maka proses fermentasi menjadi tape ketan tidak bisa dilakukan.
Untuk bucket menggunakan uang.
Ini, aduh sambalnya mantep banget.
Karena sebenarnya tuh bisa, tapi emang mungkin minatnya kurang.
Kalau pembalap nggak tahuan lo capek, lo mau pingsan, mau nangis, mau ketawa.
Ini kira-kira apa saja nih Pak faktor yang berpengaruh terhadap lancarnya arus balik nanti, Pak Joko?
Yang pertama adalah soal statement Mas Anies dan juga Caimin gitu ya.
Tentunya kalau pejabat, menteri dan sebagainya tentunya mendapatkan ini ya, apa namanya, pengecualian.
Surya dapat mengantongi omset hingga 30 juta rupiah.
Nanti ketika 100 tahun Indonesia merdeka, saya khawatir konsumsi gandum kita sudah mencapai 50% atau mendekati 50%.
Tapi dengan lambat laun.
Tapi kita akan kembali pastinya usai jeda karena kita akan jeda terlebih dahulu.
Tapi dia udah pernah stay di Filipina.
Tes event tuh bulan Mei berarti nggak jauh ya.
Viral harga cabai rawit merah tembus Rp450.000 per kilogram.
Kan udah kelas 9 kan.
Setelah beras ketan dicuci, rendam selama 15 menit.
Selama bulan Ramadan, tidak kurang dari 1.500 orang berkunjung ke Masjid Namira.
Dan pendiri Ethical Hacker Indonesia.
Sebelum memulai rutinitas baris berbaris mereka.
Nah, itu yang menyebabkan kenapa situasinya tuh seperti itu.
Atau sebelum berdirinya Keraton Yogyakarta.
Jadi udah mulai bisa bersaing lah, biarpun kami di Bangka kan kota kecil tuh.
Yang kedua ada untuk snorkeling.
Jadi saya di sini mengatakan ya bahwa apa namanya tidak penting itu wakil menteri, posisi wakil menteri itu.
Tampaknya yang akan memulai itu kalau mau bikin kejutan Gibran yang memulainya.
Terkait dengan kondisi Indonesia dan juga Israel.
Bokap nyokap gitu atau dari saudara gitu?
Teman saya investasi di emas, dia naruh lumayan banyak, naruh di emas. Mm-mm.
Demikianlah kesehatan yang sudah kita ikuti bersama.
Mohon maaf, fasilitas dan uang di ujung jabatannya itu.
Nah, kalau kita bandingkan dengan negara negara lain.
Ada yang namanya sekolah gitu kan, tempat belajar, tapi ilmu itu justru paling banyak kita dapetinnya ya di kehidupan yang di luar sekolah gitu. Iya, iya. Jadi mungkin nggak semua hal udah diajar. Iya.
Butuh penanganan khusus seperti air yang harus terus mengalir dengan kadar keasaman air kolam di angka 7-8 serta menjaga pola makan sidat.
Bagaimana pemerintah mendorong pelaku UMKM.
Untuk mengelaborasinya, kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Terus kayak jadi nggak noise.
Saya memahami bahwa mahkamah ingin sungguh-sungguh memeriksa every single evidence.
Begitu ya, tapi jangan dijawab dulu Mas Umam, kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di
Mengantarkan Desa Tebara menjadi juara kedua.
Juga jika dirasa itu mencederai.
Kayak gimana, untuk merilekskan pikiran kayak gimana, jadi nggak sepaneng terus. Ya itu dikasih.
Mental kolektif massa agar terhindar dari hal-hal yang ada di luar ekspektasi.
Akan memberikan legitimasi politik yang kuat.
Dan juga mengurangi emisi buangan.
Karena ini merupakan satu kesatuan, jadi tidak bisa dipotong-potong.
Menjadi cerita tersendiri di sudut kota metropolitan bernama Jakarta.
Dan kalau teman-teman sempat baca, ada satu buku yang menarik ya.
Penunjukan ini ditetapkan dalam keputusan Menteri Keuangan Komite Pengawas Perpajakan periode 2022.
Tapi ini jangan disampaikan bahwa kami berbeda dengan Kementerian Kesehatan ya.
Gunakan hati untuk membela rakyat Palestina.
Yang juga merancang Gedung Merdeka, Gereja Katedral Bandung,
Atau biasa kita kenal dengan Asian Infrastructure Investment Bank.
Malah puasa itu punya manfaat besar loh buat lambung.
Oke, apa garis besarnya 45%? 45%
Nah, berikutnya menurut data National Cancer Institute Amerika Serikat,
Bisa juga kalau energinya cukup besar, yang jauh dari Lembang ini.
Maka kemudi ini akan berbelok sebentar.
Jadi kita akalin yaitu kita nanti kita bikin box dengan menunya lontong cap gome jadi lontong.
Itu kan bisa dibilang pusat bisnisnya.
Awalnya, kain tenun Sumba hanya berupa
Masih bisa lah untuk ongkos pulang lagi ke Jakarta pakai kereta lagi.
Jadi aku datang, aku ikut seleksi.
Belum lama ini, Taste Atlas, sebuah website yang berisi tentang kekayaan kuliner di dunia,
Nazar pemilu awalnya memang ditujukan kepada Anies.
Started measuring this in 2007.
Santai. Latihannya nggak difokusin dulu.
Cuma bereaksi belakangan ini kan juga emang susah ya.
Di usianya yang mencapai sekitar setengah abad,
Yang ingin mereka ajak foto ini sudah cukup banyak.
Pertama kepada mahasiswa dari
Biak Timur, di Padaido.
Dan juga akibatnya terhadap meningkatnya absen dari sekolah.
Dan kita tahu selama ini ekonomi kita bisa tetap bertahan.
Ada penyesuaian-penyesuaian yang memang mungkin baiknya dilakukan konsul.
Ternyata bisa jadi sebuah kreativitas yang bagus buat anak-anak gitu.
Pelayanan yang maksimal di dalam penyediaan catering, pelayanan akomodasi.
Iya, makanya itu di BL aja kepanggil kan dia ke Amerika.
Musim kemarau tak selalu mendatangkan kerugian bagi petani tradisional.
Sebagai cara untuk berolahraga hingga hobi.
Sepak bola kan semuanya serba mungkin, tapi saya realistis lah.
Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Jika ingin menikmati kuliner yang sedang viral di media sosial ini ya.
Nah, kalau misalnya Senin sampai Jumat kan tadi Pak Tomo bilang.
Bagi Jakarta, Asian Games seperti kado manis untuk mempercantik kota.
Sehingga menumbuhkan kesadaran inilah yang menjadi apa ya?
Sementara minuman manis mengandung gula yang banyak dikonsumsi masyarakat adalah minuman kemasan, es krim, dan sirup.
Gunakan sopir cadangan untuk bergantian menyetir.
Kalau licin doang agak kurang fungsional, cuma bisa buat wadah makan.
Mengenai lubang, kami juga menyiapkan itu tambahan 35 tim ya.
Artinya yang dilarang adalah berpariwisata.
Tapi Owi emang cocok nih ngomongin soal harus kerja keras segala macam.
Itu selain berdasarkan science harus berdasarkan real.
Yang memiliki berbeda latar belakang budaya dan bahasanya.
Peningkatan pada pekan ini dimulai dari rentang 6.750 dan diharapkan dalam waktu dekat dapat menyentuh di atas 7.000 atau mengarah ke 7.000.
Saya tuh ada dua kuliah juga.
sehingga kalau untuk ketiga kita harus menerima harga yang relatif baik relatif tinggi yang sekarang ini terjadi
Minuman keras atau alkohol adalah salah satu penyebab terjadinya beberapa kecelakaan lalu lintas di Indonesia.
Jadi memang tadi yang populasi di hiu paus yang paling banyak kan ada di Teluk.
Udah begini ngomongnya soalnya.
Prabowo saya anggap sebagai sosok yang menakutkan, Pak.
Kita tidak tentu dalam satu hari itu bahkan bisa sampai 10 sampai 15 TKP.
Nah, setelah kami cross check lagi, setelah kami dalami,
Sebagian warga sudah mengungsi, tetapi sebagian lainnya masih ada yang terjebak di rumahnya.
Itu jelas tindakan kriminal.
Kita minta bangunlah sosial dialog di masing-masing perusahaan untuk membicarakan upah.
Catatan Aliansi Masyarakat Adat Nusantara Aman.
Rasanya kalau digigit terus pakai sambelnya yang pedas dan ada cukanya.
Ada mahar yang disiapkan nggak sih sebenarnya?
Hmm.
Semua ini hand in hand untuk mengatasi masalah ini.
Lebih jauh main di Liga Pro ya kok ya.
Tapi prinsipnya dari aspek kesma sebenarnya adalah.
Baik siapa, karakter seperti apa, dan lain sebagainya. Tetapi kita husnudon saja, seperti spirit yang disampaikan oleh Bang Habib.
Akan segera dimulai dan kapan kemudian ini diharapkan akan selesai?
Sudah sharing, sudah berbincang.
Kalau untuk kegagalan kan sering mas saya.
Kalau bagi masyarakat sebetulnya sih nggak urgent ya.
Kita ingin menjadi seperti pria ini atau wanita itu.
Kalau soal pendidikan tuh.
Dan kalau kita perhatikan sebetulnya kan ini terjadi ketimpangan dari struktur.
Dilarang datang. Orang dilarang.
Terima kasih banyak atas laporan Anda, Diana Valencia.
Ini kan berarti ada udara luar yang ikut masuk.
Dan akan diganti berdasarkan aturan yang berlaku oleh BP Batam.
Sikap dari Syekh dan juga Ponpes Al Zaytun terkait dengan hasil dari tim investigasi terkait dengan fatwa MUI akan seperti apa?
Yang berfungsi sebagai sarana berkumpulnya sedulur sikep dari berbagai daerah.
Baik itu dari drainase maupun juga gelindingnya dari sebuah bola maupun juga rumputnya.
Sebelumnya nih kalau kita bicara dengan PLN.
Emang udah jalannya berarti semua kebetulan.
Yang beresiko menyebabkan kecelakaan berlalu lintas.
Nah, selanjutnya ada maskot.
Apa yang terjadi di Rempang itu adalah masalah struktural.
Mereka berdua, terutama Cak Imin untuk besok debat besok sudah mengumpulkan banyak materi kegelisahan dari apa.
Kehadiran sepeda listrik yang merupakan inovasi teknologi.
Iya, pergerakannya cepet, momennya juga beda juga pasti.
Itu kan nanti dia akan terjadi pergeseran ya dalam keluarganya.
Volume sampah kiriman yang datang terbawa arus juga terlihat menumpuk.
Kadang pun ketika kita tanyakan, ya mungkin karena jauh ya.
Max itu kan dia di tim yang bagus ya sekarang gitu.
Sementara ini PPKM yang level 3 sama 4 ini kan beberapa aktivitas kan sudah mulai dilonggarkan.
Nah, harga yang 3 kilo ini, kalau misalnya dia beli 4 tabung, itu kan harganya ada selisih yang cukup besar gitu ya.
Di tempat ini, kami mengambil pinggiran kulit roti tawar yang baru selesai dibuat. Lumayan roti gambang
Pelayanan diri menjadi pekerjaan hidup mereka.
Seperti yang dialami oleh Afina Ramadina.
Namanya Sultan aja yang usianya.
Mungkin yang kita tanyakan karena tiket ini banyak dicari oleh para penonton.
Jadi bagaimana harus solusinya? Yang
Tapi kalau misalnya dari Gibran sendiri ini kemarin juga sempat ramai begitu.
Kan satu orang melakukan posting berita atau satu konten saja.
Kalau supply lebih besar dari demand, itu akan berpengaruh ke harga.
Masyarakat kita berkata, pikiranmu sendiri adalah standar.
Dengan keterangan yang diberikan oleh DPR ini kami juga bisa membagi dua begitu.
Aneurisma adalah membesarnya pembuluh darah otak.
Inin apa ya Ya, saling mengisi. Saling mengisi lah. Cibutet juga sama. Akhirnya setelah ngobrol itu udah. Titik.
Karena saya melihat dari diri saya sendiri kalau berprestasi peluang besar ini, Om.
Kabutnya seperti apa di sana yang Anda rasakan?
Itu memang harus ada pengaturan angkutan barang.
2017, di bulan Februari 2018 kami dipanggil beliau, Pak Presiden kan menjelaskan tentang itu.
Acara yang digagas organisasi industri operator jaringan seluler seluruh dunia ini dibuka pada tanggal 28 Februari hingga 3 Maret 2018.
Tadi saya konsumsi berasal dari satu bahan utama.
Bahkan ada yang sudah berlangganan makan di warung ini selama puluhan tahun.
Harus dibedain nggak sih itu antara passion sama
Tentu kita semua atau saya pribadi berharap.
Bagaimana? Ada yang tertarik mencoba?
Sebenarnya sudah mulai agak tertinggal.
Ini sementara 1 tahun plus satu.
Apa yang Anda dan juga teman-teman baca?
Sekarang 45% transaksi alat-alat kesehatan sudah ada di Indonesia.
Seperti misalnya bebek Bali, kemudian juga ada penggunaan berem atau wine rice.
Juta jiwa yang harus mengungsi selama terjadi bencana.
Farah tak pernah lupa memberi obat kutu dan obat cacing.
Itu akan memberikan presiden buruk.
Dapat membantu melawan tekanan kehidupan perkotaan.
But we'll try and take as many samples as we can.
Dan sudah di follow up kembali bersama lintas sektor terkait.
Seperti di demo atau aksi kolektif itu yang terjadi biasanya.
Sajikan di atas wajan panas layaknya steak pada umumnya.
Kesehatan masyarakat dan juga penularan kasus COVID-19.
Ini masih terus didalami oleh teman-teman.
Menjadi empat bangunan besar yang paling sering digunakan.
Prawira tinggal bertemu tim yang ada di bawah mereka ya.
Ini tapi kalau kita telisik lebih jauh.
Bagaimana pengaruh dari negara tujuan ekspor Indonesia ini dengan dibandingkan dengan konsumsi rumah tangga?
Dan tentu juga catatan pelaporannya juga harus dilaporkan melalui sistem pelaporan dari Silacak ataupun NAR yang sudah diatur.
Pada sahabat, pada lingkungan, pada tetangga.
Kalau benang asli itu prosesnya lama.
Or all the famous spots, but even.
Yang ada berat badan saya turun, turun drastis.
Kita tunggu dingin dulu, Mbak, cetakannya.
Ia juga menanggapi debat ketiga yang tidak mengedukasi karena banyak serangan bersifat personal.
Saat mudik dalam jangka waktu tertentu, rumah akan ditinggalkan dalam keadaan kosong.
Jam. So kita grill. So baunya kan.
Yang kita cegah itu adalah jangan mereka melaksanakan ibadah secara jemaah datang dari RW yang tidak mereka kenal.
Kita bahas lebih lanjut bersama dengan psikolog forensik Reza Indragiri.
Ini kan kayu. Kalau ke orang ini berarti apa sih?
Kalau gue yang awam lihat sih dia kayak desperate gitu.
Sementara kalau untuk membuat lahan parkir bersama pun tanahnya terbatas.
Itu harus ramah lansia.
Tentang kejadiannya sendiri pada tanggal 9 Januari.
Mencegah resiko penyakit kardiovaskuler, menurun.
Dengan istirahat di Pos Kenanten ini kita kasih fasilitas seperti cek kesehatan.
Maka alternatifnya dia memang perlu memiliki asuransi jiwa yang memadai.
Secara garis besar, ACL adalah serabut urat yang berfungsi menjaga kestabilan serta posisi dan kekuatan lutut.
Udah drop banyak sekali.
Ada beragam faktor yang perlu dipertimbangkan.
Biayanya terlalu membengkak. Kita harus menyeimbangkan antara dana JKN yang diberikan.
Nah, dari bertahap ya. Nah, akhirnya 100%, lalu kemudian.
Semua sistem pembelajaran tersebut didesain agar anak-anak bisa mempresentasikan nilai-nilai Islam yang rahmatan lil alamin.
Sedangkan kalau yang di acara seperti di Kanjuruhan, terus kemudian di Itaewon dan di beberapa konser.
Dan juga kondisi tahun lalu yang kita terpuruk di kisaran kontraksi sekitar 2%.
Saya juga selalu hati-hati dan tenang melihat hasil-hasil survei.
Akibat kebakaran hutan dan lahan yang terjadi di sejumlah kabupaten dan kota di Sumatera Selatan.
Tidak ada yang bisa memberitahumu apa yang harus dilakukan.
Atau kemampuan tubuh untuk menyadari bagian tubuh mana yang sedang dilatih.
Bukan sekedar acting, di bidang ini seluruh anggota juga harus menguasai skill menyanyi dan menari.
Tahu-tahu Abah disuruh ke dalam.
Jawa, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat.
Itu harus terus dilakukan.
Jadi saya sangat hati-hati melihat itu.
Pelecehan seksual juga terhadap perempuan, itu yang paling pertama.
Jadi memang waktu itu agak sulit juga untuk menjadi pemain di usia segitu yang memang.
Tapi kalau moto basket kan jadi lebih tertantang gitu. Maksudnya kan apa lebih kalau basket kan pergerakannya kan cepat. Momennya
Tapi hal-hal yang harus dipertimbangkan ketika kita sewa rumah.
Menjaga cita rasa otentik tapi tetap menarik, gampang-gampang susah.
Tapi di sini tuh enggak, di sini tuh diajarin tentang konsekuensi logis. Jadi.
Baik menelepon atau mengirim SMS.
Ada yang murni menggunakan acinya saja, ada juga yang memadukannya dengan bahan lain.
Identitas Erik harus saya samarkan.
Namun oleh Pras, sentimen negatif disulap jadi motivasi untuk lebih baik.
Dari lingkungan itu sendiri. Dari 540.
Jadi nanti baru ada di tahun 2025 sampai 2026.
Bahwa nah misalnya Mas A.
Hutan alam kita bisa menyerap emisi dari.
Sehingga mereka mendapatkan keuntungan dari kebijakan itu.
Karena per hari ini menteri-menteri dari PDI Perjuangan masih aktif sebagai menteri Pak Jokowi.
Ini satu hari, satu ini.
Yang ini, sudutan ini ada di bagian atas itu, Pak.
Tapi setelah dengan beban itu gitu kan, akhirnya kan mau nggak mau kan ada beban dalam pikiran juga gitu.
Kalau tidak salah Pecenongan sebagai kawasan wisata kuliner.
Nah, kalau kerjasama dengan internasional.
Ataupun berkelok dengan kondisi kendaraan dalam posisi kecepatan tinggi.
Kalau harga tinggi, tambang ilegal itu marak.
Jadi bukan hanya untuk pemanfaatan secara ekonomi, tapi juga lebih banyak juga sangat penting untuk food security.
Nanti setelah itu sesi kedua 75 orang lagi.
Nah, yang ketiga adalah jaga kecepatan.
Video pedagang menolak uang Rp75.000 yang baru viral beberapa waktu lalu.
Dan di udara terbuka sehingga mereka bisa menikmati.
Ceritakan ini tentang apa sih ceritanya?
Karena itu juga menguntungkan Indonesia secara perekonomian ya.
Harusnya benar-benar peka, benar-benar siaga.
Terus juga jangan sampai ada sisa kotoran karena yang ada nanti pembeli komplain, ujung-ujungnya tidak beli dan rugi.
Dengan aplikasi ini, fair trade atau perdagangan berkeadilan.
Tapi harus menang di laga kedua lawan Vietnam.
Yang temanya adalah tentang kedatangan Yesus yang kedua kali.
Salah satunya bisa memasuki tol Cisumdawu.
Baik, selamat pagi Mbak Dea dan Mas Aldi.
Oke, terakhir Bu Nadia, saat ini angka COVID kita tahu terus menunjukkan peningkatan.
Melestarikan budaya leluhur melalui pertunjukan barongsai yang beralur.
Kita punya bayangan kalau sampai terjadi worst case.
Dulu dikenal dengan permainan tek-tek.
Republik Indonesia yang ke-75 dan dikeluarkan oleh Bank Indonesia pada tahun 2020 kemarin.
Pemakaian masker itu sudah optional dari tahun kemarin, akhir tahun kemarin.
Kan? Karena lowong aja. Emang gak ada yang minat tuh gimana sih tuh kok itu doang?
Namun ia mengingatkan untuk terus berhati-hati menghadapi ekonomi tahun ini.
Yang berarti hampir sepertiga dokter umum akan mundur dari profesinya dalam waktu 5 tahun ke depan.
Persoalan 212 itu kan sebenarnya.
Yang pas ketika debat begitu sangat beliau tegaskan bahwa harus mundur jika pejabat publik ikut kontestasi politik.
Tapi terbayarkan, sudah ada telur asin di depan saya.
Dan juga jalan tol yang sekarang dikelola oleh Jasa Marga.
Yang kenapa aku volunteer di tempat ini juga.
Seperti perbatasan Sidoarjo-Surabaya di kawasan Waru dan di tengah kota.
Kursus ini untuk memudahkan pemohon SIM dalam menjalani ujian tertulis maupun praktek.
Dan hendaklah kamu sama seperti orang-orang yang menanti-nantikan tuannya yang pulang dari perkawinan.
Dari tim Amin, PKB, Nasdem, PKS setuju hak angket, tapi menunggu sikap PDI Perjuangan.
Lebih mudah ngeceknya ada.
Yang ternyata seorang pencuri motor kakap dengan modus PDKT.
Masa di mana Gang Dolly ini resmi ditutup oleh pemerintah kota Surabaya.
Anak lo yang ngurusin makhluk hidup gitu ya.
Means Israel tidak memiliki right to defense.
Yang kami tanamkan itu begitu.
Tapi akhirnya kayak karirnya banyak yang
Nah, ini juga nggak pakai alas kaki nih.
Selain itu memang akulturasi budaya menjadi cara jitu dari Mbah Dalem Arif Muhammad dalam menyebarkan agama Islam kepada warga sekitar.
Ya fans Sixers lah ibaratnya kan, ngelihat dari komposisi pemain Sixers yang tiap tahun.
Baik itu halte, stasiun, ataupun terminal, ke tempat-tempat tujuan.
Yang sudah 35 tahun menerima pesanan membuat daging tepek untuk pesta pernikahan.
Bersama dengan teman-teman sekelasnya.
Gitu. Mungkin juga bukan cuma atlet, kehidupan lah.
Terkait dengan pernyataan AstraZeneca yang baru-baru ini mengakui bahwa vaksin COVID-19 yang dikembangkan bersama Universitas Oxford pada beberapa waktu lalu ini dapat menyebabkan pembekuan darah.
Atau ingin mendapat pelajaran Alkitab penemuan baru?
Yang dibuat dari tanah liat.
Ketika pertama kali Ko Jojo masuk Satya Wacana sendiri dari orang Bangka Belitung gitu kan.
Hal ini mewakili peningkatan 5,2%.
Toreno wah udah Udah kepegang seenggaknya.
Di Jabodetabek saja, setidaknya ada 950 ribu penumpang yang menggunakan KRL pasca COVID meredah.
Sekolah persiapan terbaik di Kanada.
Harta kekayaan hasil kejahatan ini dari korban kepada pelaku, kepada tersangka ini.
Dan saya membaca data setiap 10 menit.
Meningkatkan kemampuan pertahanan udara kita.
Kak, berarti lu tuh berhenti totally di dunia streetball itu pas tahun berapa sih berarti?
Ya, pertama untuk dikatakan merupakan faktor penyebab daripada kejadian ikutan pasca imunisasi atau efek samping itu harus pada periode 4 sampai 42 hari ya.
Iya, dan kualitasnya tidak kalah.
Konon kabarnya kalau untuk proklamasi 15 Agustus di Cirebon.
Kami juga akui bahwa dalam proses kemarin itu terjadi cara-cara yang kurang elegan.
Iya, tapi kalau misalnya kita semua kan ingin cinta damai, begitu ya Bung Hendra ya. Kita
Yang pas di sma 3 itu lu berarti langsung dilatih sama siapa tuh, Kak?
Mereka, saya berteman dengan semua, Mbak Desi.
Yang kedua juga ya sebagai masyarakat Indonesia.
Incaran kali ini adalah menu makanan siap saji.
Tingkat infeksi harian juga masih ada di angka di atas 500, hanya di 2 hari terakhir kita sampai di angka 400.
Kegiatan seperti ini, mereka yang kembali ke tempat aktivitas mereka di kawasan perkampungan ini tidak dibenarkan sama sekali ya?
Sehingga jamaah bisa dengan tenang untuk beribadah di sana.
Paling tidak sampai di jalan.
Nah, ini harus dimitigasi.
Kemudian ada gejolak konflik Rusia Ukraina.
Dilihat dari warnanya, dia lebih cenderung coklat ya.
Dan itulah yang sering kita sampaikan.
Sampai 16 Juni 2023.
Produk emas tematik Idul Fitri 2023 terdiri dari dua kategori.
Alih teknologi dan ke
Misalnya dari Banyuwangi, Madura, Gresik, hingga Lamongan.
Jadi saya yakin itulah yang akan ditampilkan beliau besok.
Badan Pusat Statistik juga menghitung ekonomi Indonesia sepanjang 2020.
Gula darah dikatakan tinggi, yaitu pada penyakit diabetes.
Anak-anak muda, wanita.
8 anggota ICW, sejumlah ex-pimpinan KPK, hingga penyidik KPK Novel Baswedan.
Jadi sebetulnya ada dua orang Indonesia.
Karena ini merupakan salah satu tempat favorit saya sekarang. Jadi kalau.
Jangka waktu kompetisinya kan agak lumayan.
Tahu lah, tahu gua. Syarel Hasan kan? Syarel Hasan. Ya, iya.
Untuk memperoleh harta kekayaan dunia.
Tapi fokusnya sekali lagi adalah pada produk investasi pendapatan tetap.
Kisahnya relate banget dengan banyak kondisi di Indonesia saat ini.
Sudah ada startup yang bikin urusan AI.
Nah, jadi itu suasana seperti ini kita ambil nilai positifnya.
Gandum harus kita penuhi dari impor.
Korlantas Polri bersama pemerintah daerah dan pihak terkait.
Merupakan sebuah kondisi kegawat daruratan yang ditandai dengan peningkatan suhu tubuh yang cepat hingga mencapai 40 derajat Celcius.
Hilirisasinya sekarang kita lakukan. Demikian, Mas Yuda.
Segala jenis rupa sayur dan buah bisa tumbuh di sana.
Karena pada dasarnya ketika seseorang itu punya kemampuan regulasi emosi yang baik,
Menurut saya juga tidak benar benar menggambarkan penyakit yang ada di masyarakat.
Salah satunya legend basketball di sini.
Sebenarnya gitu kan. Tapi kita kadang-kadang.
Ya maksudnya setajam itu gitu.
Agar sel sel ragi tidak mati dan proses fermentasi sempurna. Diaduk.
Keinjek besar segini ada.
Soalnya saya kagetan, Mas. Oh, gitu. Kalau liputan ke lapangan tembak kagetan, buset tuh dar dar dar.
Ya, kalau dia mencabut peraturan itu karena supaya orang yang tidak pakai masker tidak kena denda begitu.
Ketua Satgas COVID-19 Nasional.
Sudah terdapat beberapa sarana parkir sepeda yang terletak di area transportasi umum.
Karena tidak ada instrumen atau mekanismenya.
Jadi kita bisa cross market juga ya, lu pasti tau lah Maternal itu siapa gitu.
Menyusuri Merak, Banten sampai dengan Palembang.
Kalau dulu bisa sampai 11 jam atau 9 jam, sekarang bisa 8 jam.
Dalam menyelesaikan satu lukisan dibutuhkan waktu 2 hingga 3 jam tergantung ukuran dan kerumitan.
Kemudian diberi selada, tomat, daun ketumbar, caramelized bombay, dan minyak zaitun.
Kita menunggu PR kerja lah.
Apakah data banyaknya KDRT itu ya di masa PJJ ini, bagaimana perbandingan dengan sebelum PJJ?
Kerjasama pentahelix itu tidak mutlak milik Kementerian Kesehatan.
Gue atlet nih, ada gak pengalaman gitu?
Saya nggak melihat, saya belum pernah lihat ya.
Karena ini kan ada rencananya istilahnya untuk meningkatkan hasil warga lah, istilah penghasilan ke depannya gitu.
Kecuali ketika misalnya Caimin menanyakan kepada Gibran.
Karena masih banyak warga yang menggantungkan nasibnya.
Rasanya serupa seperti kue putu karena adonan dasarnya sama, hanya tidak diberi pewarna hijau dan teksturnya lebih kenyal.
Setelah itu, masjid dibangun kembali dengan bagian puncak atau mustoko.
Katanya Pak Bas, Katanya Pak Bas ya. Saya catat nih.
Beda lagi api kan sekali tembak 2500 udah keluar pelurunya.
Iya, benar. Karena kan bagi mereka tujuannya utamanya itu.
Penyidik penyidik baru ini kan belum paham lah soal apa namanya.
Walaupun sekarang harga sawit sudah drop lagi.
Kalau kami melihatnya sih mungkin ya mungkin 30-40 tahun.
Nah, rongga-rongga pada dinding roster ini juga dapat memberi cahaya matahari yang baik dalam rumah atau dapat memberi pencahayaan alami.
Di Bali khususnya teman-teman pelaku pariwisata hotel yang ada di kawasan Nusa Dua dan
Salah satunya adalah Okta dan Novel.
Mereka udah mau ikutin program itu dan program itu semua rata.
Oh, emang pengen karena desain doang udah top.
Permodalan mereka kaitannya dengan berbagai macam pekerjaan yang kemudian mereka harus kerjakan.
Apa dikasih pinjam inventaris semua PB.
Kalau stok pangan nasional ini memadai, mencukupi, sudah barang tentu ketika terjadi gejolak harga pangan.
Ada pasangan yang takut untuk melaporkan.
We saw this graphically.
Tetapi kita semua menyadari bahwa ini adalah kesempatan negara kita untuk melakukan produksi.
Solar PV yang untuk matahari itu di area reklamasi di mana-mana udah banyak. Iya.
Di mana Kementerian Pariwisata telah menetapkan Sumatera Selatan sebagai area kultur heritage.
Kalau pakai enak sih.
Nah, itu yang buat menambah ya.
BPOM mengimbau masyarakat untuk tidak mengkonsumsi obat ivermectin secara bebas.
Nggak beda sama agama, kepercayaan maupun bangsa lainnya yang ada di dunia ini dan yang diakui di Indonesia.
Kalau impor terukur, buktinya adalah harga juga tetap baik sampai hari ini di tingkat petani.
Iran adalah salah satu negara yang menandatangani perjanjian internasional tentang hak-hak sipil dan politik. Iran is a signatory to the International Covenant for Civil
Lalu yang ketiga tadi apa dia bilang alasannya?
Sebenernya sih yang melipir ke basket ya cuma.
Ya, Itu juga dari kacamata kita begitu. Gitu kan?
Tidak perlu takut karena instruktur akan menemani kita dan mengajarkan cara menentukan momen untuk mulai berselancar.
Begitu kita tahu tadi mengenai apa namanya itu.
Dan kekhasan kehadiran PT-PT.
Wow, ada yang 186 kilo tuh di sana.
Divergency when it comes to looking after.
Serta berada di jantung Yogyakarta.
Gak usah mentingin basketnya deh, kuliah gitu. Jadi stop sampai SMA aja basketnya gitu mikirnya.
Ya 33 hari lah kita kira-kira di sana.
Dari 3,9 juta pada tahun 2020.
Jadi baru tadi malam memang diputus oleh PLN karena agar tidak membahayakan masyarakat.
Penyelam yang suka berburu gerombolan ikan bisa mengunjungi Barracuda Spot pada pagi hari sebelum
Permasalahannya maintenance-nya yang nggak bagus karena.
Oh, kepelatihan khusus kepelatihan menembak. Kepelatihan tuh
Jadi banyak sekali sebenarnya tadi yang kita juga melihat bagaimana kita bisa melestarikan alam ke depannya yang juga ada memberikan insentif atau manfaat langsung.
Gue terinspirasi banget dan gue mengidolakan Ali Budimansyah karena
Sedangkan lubang hitam supermasif hingga kini diyakini merupakan hasil gabungan atau tabrakan dari beberapa lubang hitam.
Itu uang kita ya, kita yang kelola gitu loh.
Warga yang tinggal di bantaran Kali Ciliwung pun
Ketika menjawab pertanyaan jaksa.
Untuk itu memperhatikan struktur bangunan khususnya rumah tinggal agar tahan guncangan menjadi pengetahuan penting bagi masyarakat.
Resep yang ke-10 adalah huruf O.
Karena Pemprov DKI Jakarta terus
Nah, ini yang menjadi pertanyaan.
Kalau lihat, kalau mengintai, yang dicari itu yang kondisi motornya seperti apa atau diparkirnya di daerah mana, ada tertentu nggak sih?
Per hari ini, 50% lebih atau sekitar 500 ribu kursi telah terjual.
Karena itu jauh lebih mudah ya.
Ya, karena risiko tetap ada untuk kemudian terjadi lonjakan.
Yang berbatasan dengan Jepang.
Dan masih ada puskesmas-puskesmas yang belum punya 9 tenaga nakes minimum yang harus ada di puskesmas. Ini 9.
Konservasi. Ya, ekowisata ini sebenarnya sudah beberapa tahun.
Daging kalkun pun terasa lembut dan tidak alot saat dikunyah.
Di sisi yang lain juga belanja itu sudah mulai dikurangi.
Kalau turnamennya nggak terlalu penting atau
Begitu ya. Kalau misalnya katakanlah.
Tanpa itu saya kira sulit bagi pemerintah Saudi untuk mempertimbangkan.
Oleh karena itu, untuk menjadi tekun dan senantiasa beriman, kita harus selalu mendapatkan pertolongan Roh Kudus.
Cukup konsisten untuk mengangkat si Bali United ini. Jadi.
Gitu, melawan brand yang udah puluhan tahun.
Nanti kemudian ada marga-marga lain yang masuk.
mereka keluar dari tempat tempat sendiri mereka keluar dari tempat tempat sendiri
Ya, sebenarnya kita ingin juga melihat bagaimana.
Laurentius Oi nggak bakal pindah klub.
Selain Indonesia ada India dan juga China ya kalau nggak salah.
Dan di awal tahun Pak Presiden sudah perintahkan untuk melakukan pengadaan dari luar negeri.
Dan berikut ini adalah tarif pajak yang dikenakan berdasarkan lapisan penghasilan seperti yang tertuang dalam Undang-Undang Harmonisasi Peraturan Perpajakan.
Kalau khawatir iya, tetapi kita berniat untuk melaksanakan secara langsung, umum, bebas, dan rahasia.
Aku buka balkon tuh sampai teriak-teriak sendiri.
Nah, program ini berbedanya dengan investasi yang Anda lakukan sendiri adalah.
Sulaman benang di kain ini timbul sehingga membuat motifnya lebih nyata.
Jadi Budi ketemu sama bos saya yang Kohan.
Mulai dari 10.000 per malam untuk kodok.
Ya itu menjadi tidak sehat gitu.
Itu adalah bentuk dari menjembatani antara keriuh rendahan di sosial media untuk ditarik ke dunia offline.
Selamat sore Mbak Tiffany, kabar baik.
Lupa dinyalain. Oke. Bang Apoy di depan ya.
Yang masuk emiten-emiten ke
Tidak mempersoalkan itu sepanjang sudah mendapat izin orang tua dan ritual dirasanya sesuai dengan amalan agama yang diyakininya.
Tapi orang jadi bikin berapa nyawa nanti yang bisa hilang kalau mudah-mudahan tidak terjadi lagi ya.
Satu porsi pempek shake dengan ragam varian ini dijual mulai dari Rp15.000 sampai Rp25.000.
Cuma 1 sendok teh aja. Nyalakan dulu nih supaya minyaknya panas sempurna.
Jangan apalagi untuk menjadi pacarmu.
Irfan mengkonfirmasi bahwa penerbangan tambahan di luar reguler bukan hanya untuk anggota DPR.
Tapi di sisi lain kita lihat juga untuk Irak ini saat melawan Korea Selatan.
Ayo, pernah tahu nggak yang namanya
Pertimbangkan untuk mengganti bahan-bahan biasa dengan bahan-bahan asli.
Six man-nya mungkin bisa jadi pembeda di Brooklyn nantinya.
Kesukaan warga tanah air akan makanan dan minuman manis ini sudah ada sejak zaman nenek moyang.
Itu menurut kami bahwa di dalam tanggapan itu tetap jaksa tidak konsisten lah.
Terus yang ketiga, ini bertentangan dengan semangat.
Dan pelatih Korea pun dia kenal saya baru sering marah. Hmm.
Masih membutuhkan dana juga.
Yang di belakang ini motif yang memang lagi hits, yang lagi viral di Sumba ya.
Reinforces why they are a top quality, safe airline.
Apabila dengungan ini kita filter, suara manusia juga akan hilang.
Sudah. Oh.
Orang yang bikin event itu cuy, duitnya lebih banyak.
Terus momentumnya pas gitu kan.
Terus sekarang berubah jadi Buana Sport.
Kita ingat lagi masa-masa awal kita mengalami pandemi saat semua orang ada di rumah.
Untuk keperluan belajar mengajar di berbagai jenjang, khususnya di kota Surabaya.
Konten kreator itu sudah ada undang-undangnya.
Dari aktivitas perdamaian ini. Ya.
Tinggal dicampur, oles, goreng.
Karena sistem proporsional terbuka.
Sunaryadi menggantikan mantan Wakil Menteri Keuangan Mardiasmo yang telah habis masa kerjanya.
Sudah dilengkapi dengan satu alat.
Pertimbangan kemanusiaan tahun ini.
Untuk mengetahui jalan kembali kepadamu.
Pempek adalah makanan yang dibuat dari daging ikan belida yang dicampur dengan tepung kanji serta beragam bumbu.
Dan terus terang respons terhadap serangan mendadak yang dilakukan oleh Hamas.
Juaranya adalah, juara pertama adalah
Bisa kita sebut sebagai representasi.
Istrinya Aisyah membungkus bubur dalam plastik.
Karena gate tol ini kan sudah hilang tahun depan ya.
Padahal kalau harusnya dengan pharmaceutical grade, ya, the grade.
Alhamdulillah kita bisa siapkan.
Kemudian juga biaya transport terutama yang dibebankan oleh kepada petani juga harusnya dipertimbangkan, Pak.
Tadi kan kita lihat pergerakannya tuh sebenarnya bukan hanya di perairan Indonesia saja.
Which provides cheap, consistent and clean.
Lu termasuk yang ini nggak, Bang? Iya, Punya.
Tapi sebelumnya ini saya pastikan bahwa air ini bersih.
Yang rencananya akan dirilis bulan Mei 2024 ini.
Providing cocaine from that same region. The danger, unlike
Jadi kalau minum atau makan yang terlalu manis tuh.
Salah satu unit dari Sinopharm, anak perusahaan dari China National Biotech Group.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Memang di tengah berbagai sentimen COVID-19, sentimen global.
Kebutuhan warga untuk mendapatkan makanan berbuka puasa.
Sekaligus objek wisata andalan masyarakat Garut ini, pengunjung harus menyeberangi danau menuju Pulau Panjang menggunakan rakit selama sekitar 10 hingga 15 menit.
Waktu baru mulai situasi.
Kemarin di Kalimantan itu juga terjadi hal yang sama ya.
Dono Purwanto, terima kasih atas informasi Anda. Berhati-hati di sana.
Faktanya harga-harga yang di TikTok Shop hari ini itu harga-harga produk impor pasti.
Baru kan dipanggil-panggil kayak gini, kebanggaan juga lah.
Kita di ke kantor DBL gitu ditanya.
Minuman tersebut mengakibatkan rasa takut berlebihan.
Pas lagi gue lagi dateng di media officer.
Terus dia belum punya pasangan.
Khayal mereka dengan apa yang ada di sini.
Sebutin Mas Tera sendiri deh, enggak?
Koordinator biasa belum tentu dia pengacara juga ya.
Dilacurkan ya harus terima.
Tapi sebagai regulator, sebagai koordinator PPKM Jawa Bali, Bapak nggak menyadari bahwa ini akan menjadi konflik of interest, konflik kepentingan?
Christy Monfries, Direktur Liquid Architecture, yaitu organisasi kesenian yang mengundang Ruli ke Melbourne kali ini.
Itu sih salut banget sih sama supporter-supporter.
Pasti tidak asing dengan hewan pengerat yang satu ini.
Tokoh-tokoh NU nih sekarang gara-gara kelihatannya.
Sehingga nilai-nilai perdamaian bisa disebarkan dengan lebih cepat.
Kalau diurut dari sejarah pengoperasian jalan tol.
Maka hewan atau satwa liar yang diperbolehkan itu yang bisa dijaga, dilindungi untuk dibawa ke rumah haruslah gen 3 atau cucu dari generasi pertama.
Ketemu langsung, sharing-sharing langsung gitu loh. Kayak dulu lah kita bikin musik bareng musisi.
Dalam sebulan, ia bisa menghasilkan sekitar 200 hingga 300 kg ikan sidat dengan harga jual mencapai Rp210.000 per kilogram.
Kalau kontrak berapa lama sih kok akhirnya?
Karena tugasnya Badan POM adalah menyampaikan pada publik.
Yang kedua bisa mengenalkan kebudayaan yang di Kabupaten Muara Enim.
I would go with myself. I
Kapan gajian para freelancer ini gitu?
Tan, berarti nanti sampai IBL mulai, lu semua di Bandung atau nanti ada rencana buat ke Jakarta tuh?
Gampangnya adalah ketika mereka lagi off season,
Nah, sehingga apa pun programnya.
Dari kondisi itu kemudian menghadirkan ketentuan konstitusi, mahkamah, ketentuan tentang Undang-Undang Dasar.
Lalu apakah bisa nih seorang freelancer menentukan setiap bulan?
Them back from a refund that was being
Jadi kalau kita mau main yang memang agak-agak eksplosif, maka sebenarnya kita bisa ngerjainnya ada dua waktu.
Itu sama permanennya dengan Allah sendiri.
Ya, 5.000 per jam.
Assalamualaikum, selamat pagi waktu Indonesia. Pak Eko, apa kabar?
Oke, takjilnya nasi Padang gimana tuh?
Yang ingin membawa para pengunjung menemukan makna di masa lalu untuk melangkah ke masa depan.
Kita membuat strategi tadi yang disampaikan.
Karena itu, lebih dari 40 ton padi yang seharusnya bisa ditanam harus direlakan begitu saja.
Untuk mencari tahu sebenarnya dia cocoknya di mana.
Seperti apa atau ngurus bola itu harus.
Kalau kita lihat, Mas, ini data terkait dengan 17 sektor usaha di Indonesia.
Penderita parosmia biasanya mendeteksi bau harum menjadi seperti bau tembaga atau bau busuk.
Tapi di kota Jakarta juga masih ada pengiriman.
Kampung wisata ini dikembangkan dengan dana desa pemerintah pusat.
Apalagi jika bersatu dengan partai-partai politik pengusung pasangan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar.
Tapi ada juga yang menjual dari luar.
Affordable. Berarti tapi sudah ada yang memakai kah? Negara mana?
Mulai di pintu masuk Bali, di Bandara Ngurah Rai,
Nggak paham ujung masuknya di mana dan ujung keluarnya di mana.
Go to practice only three times a week.
Ombudsman mendengarkan informasi dan perjuangan warga agar jalan itu tetap dapat digunakan untuk kepentingan masyarakat.
Tan, berarti kalau dibilang pengalaman lu di sekolah berarti kalau misalnya secara minute play oke.
Bagi sebagian warga Sumba.
Jadi kita sering menyebut gagasan 8 detik.
Ini udah jalan ya, berarti jam 6.50.
Nah, kemudian yang diperlukan apa? Yang diperlukan yang pertama adalah pendanaan.
Cuma kalau di Wushu dia lebih modern.
Bagaimana impor ini bisa kita kendalikan.
GKP. Kemudian.
Wah, koneksinya lumayan juga nih niatnya nih kata Abo nih dalam hati.
Seperti sapi, kerbau, dan kambing.
Kita bangun fakultas-fakultas STEM.
Karena ini merupakan acara PPI UNSW yang terbesar.
Iya, kan oposisi itu bukan jelek, tetapi kami menyeimbang.
Susah nggak mendapatkan posisi menjadi caleg di P3?
Dari pertanyaan, ada apa di Singkawang?
Ya, ini sudah menjadi kita dorong terus direvisi Permendag 50.
Soalnya emang gaya mainnya Coach Gibi kayaknya lu banget ya.
Yang berarti mereka mengangkat kembali karya yang sudah ada.
Tapi sekali lagi itu adalah solusi jangka pendek yang temporary tadi.
Artinya secara hukum sudah sah, saatnya kita bersatu bersama-sama gitu.
Dari situ, terus kemudian.
Coba India pemainnya pelatihnya dari Indonesia.
Ternyata ini fakta gitu. Kalau saya.
Mau berkesan ya banyak yang udah aku latih di sini gitu sama bunda, sama ayah.
Karena tenis kan kita dapet poinnya itu individual.
Mau kita ke Monas, mau ke taman, harus dibebasin.
Tapi kita nyuruh mereka daftar lalala.
Dua emas, dua perunggu ya Mas kemarin di Asian Games Hangzhou ya.
Enggak kan emang nomornya, emang nomor yang dibuka yang lowong 10 meter yang target itu doang. Enggak, atau gimana? Enggak, langsung running target. Iya,
Nah, apakah ada kekhawatiran hal serupa terjadi ketika merger ini begitu sangat masif?
Yaitu Sadang Kutanegara 8,5 kilo nyambung juga sampai dengan Taman Mekar 27,5 km.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Karena itu, tubuh kita itu jangan pernah dijadikan alat untuk berbuat dosa.
Nah, ini kita harus tahan surplusnya.
Terus kemudian datang ke mana-mana nggak boleh nginep gitu ya.
Dia potensinya oke loh dibanding Ben Simmons.
Karena kan definisi demam, batuk, pilek, diare orang awam dengan tenaga kesehatan kan berbeda.
Mulai dari menambahkan berbagai pernak-pernik dan aksesoris di dashboard pengemudi.
Yang pertama, yuk kita ke warung soto Bu Ani.
Untuk meringankan pendanaan setiap kali pengadaan instalasi teknologi maupun biaya tanam.
Nah, inilah yang 3T tadi menjadi pertanyaannya.
Dan kira-kira apa pesan bagi khususnya bagi pemirsa yang mungkin ingin mendukung ya.
Dan saya sepakat kami diskusi beberapa waktu lalu dengan para mahasiswa di Jogja.
Menjadi satu-satunya masjid bersejarah di Bandung.
Gak banyak omong kayaknya gitu. Tapi.
Adalah 60 hari bagi pemberian resep obat-obatan.
Dulu kan berarti dari awal kan bola dulu.
Atau mungkin sekarang sangat berdebar-debar terus, cemas.
Salah satunya komunitas hidroponik yang bercocok tanam sendiri.
Ada yang menyatakan bahwa itu dia mempengaruhi kepada orang yang masih pemilih muda.
Banyak korban, beberapa orang yang berbincang dengan saya.
Lalu pernah mengidap kanker payudara.
Sejumlah peserta turut membawa motor listrik yang dikenal berkecepatan standar.
Iya, tetapi kalau yang di jalan raya saya kira tidak bisa ya.
Dan mulai saya membuka bakso, Mas, saya nggak ada keinginan bagaimana saya terus mikir aku dapat untung.
Yang masing-masing terjual 2.500 buah.
Lalu utang kita juga banyak gitu kan.
Namun, golf juga dianggap sebagai sarana untuk membangun dan menjalin relasi.
Ada obat kolesterol, obat pengencer darah, ada antibiotik, obat hipertensi. Turunkan hipertensi, Untuk Itu
PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasional 1 mencatat pada tanggal 25 Maret 2024.
Eksekusi melonjak sebesar 43% setelah dimulainya protes perempuan, kehidupan, dan kebebasan.
Waktu dulu Pak Mahfud akan dicalonkan jadi wakil presiden.
Arief Muhammad tersebut setiap bulannya.
Orang hilang, kemudian ada belasan ribu orang lainnya terluka.
Dalam inovasi mereka di dunia seni gitu.
Berbeda dengan baseball yang tipe lemparan lurus dan kencang.
Mulai dari tidak boleh berziarah pada Selasa dan Rabu.
Jadi harga itu harus wajar di tingkat produsen, di tingkat pedagang dan konsumen.
Oh, sebenarnya yang menarik penonton tuh bukan bentuk festivalnya sih Mbak ya.
Jadi dari awal walaupun belum punya basic apa-apa, dibilangnya udah bagus posisinya.
Lebih memperkenalkan venue-venue yang kita miliki di Bali.
Kalau dari film ini.
Saya sudah mengenal Dr. Dante, sebenarnya kita sudah cukup lama ya kenalan.
Setelah lelah mencari ikan beong di Sungai Progo.
Sementara masih belum lah. Nanti pulangnya mungkin setelah beres season aja biar udah plong lah, udah nggak ada beban lagi buat balik.
Di tahun pertama SMA gue gak langsung starter gitu.
Dan menanyakan apakah relevan pertanyaan yang diajukan pada tes wawasan kebangsaan terhadap 75 pegawai KPK tersebut.
Bahwa tugas Komnas HAM dalam pemantauan dan penyelidikan kami akhiri.
Atau macam-macam seperti kasus food estate yang menyebabkan konflik agraria.
Ya, aksi pelaku curanmor kini semakin lihai dan nekat.
Yang semula berwarna hitam menjadi warna putih.
30 sehari-hari. Ya, 50 biasanya sering terpapar sinar matahari.
Karena emang dari dulu kan.
Dan kita harapkan juga tentunya para perajin-perajin yang ada di Sumatera Selatan.
Terus jujur yang pas mereka gedor-gedor itu tuh itu lumayan bikin jantungan sih.
UMKM penjual kuliner serba aci menjajakan menu favoritnya.
Dari senjata, mungkin kalau nembak rifle dikasih pinjem jaket, sepatunya segala macem kan.
Namun, apabila Anda mengira Anda terjangkit campak,
Baik yang sifatnya internal untuk masyarakat Indonesia maupun yang melibatkan komunitas asing lainnya.
Tidak dibenarkan adanya produksi film pornografi termasuk juga mengedarluaskannya kepada publik.
Sejumlah amalan yang harus dilakukan adalah berpuasa.
Pertamina juga memiliki kebijakan yaitu penyaluran 80% LPG 3 kg di pangkalan.
Atau tanda pengenal atas barang atau komoditas yang berasal dari suatu wilayah.
Ini akan dikawinkan. Yang ini jantan.
Rusia itu jadi meninggi.
Kalau belum menginjakan kaki di pasir pantainya.
Biar supaya di dalam kontaknya itu nyangkut dia.
Recently in the Easter long weekend, we need some coins and cash.
Tapi tentu saja perlu didasari oleh basis data yang memadai.
Selesai petani bergairah tanam untuk komoditas tertentu.
Jadi manfaatnya untuk daya ingat, biar nggak pikun, ya selain dapat juga konsentrasi.
Karena terutama pemilih muda, Gen Z dan juga milenials.
Ini kayaknya kalau dari dia lebih mementingkan minute play ini kayaknya tim-tim kecil nih, Bu.
Tergantung pada negara bagian di mana Anda tinggal.
Gue sebutin ya. Ya gue rasa Rans bisa.
Teknik terbarunya adalah cerebral flow diverter.
Di mana-mana ada musim banjir melewati rel kereta, kita akan terhambat servis kecepatannya.
Hingga matahari terbenam yang berwarna-warni.
Kalau lagi packing, berasa lagi main game puzzle.
Di bawah kepemimpinan Prabowo Subianto dalam debat Capres Minggu malam lalu.
Bagaimana nanti pemerintah tetap mempertahankan harga pangan yang relatif menguntungkan.
Salah satunya tadi untuk bagaimana mereka memperbaiki kinerja.
Nah, yang mau saya tanyakan, hasil temuan dan penelusuran dari BSSN terkait validitas datanya ini benar tidak?
Kayak serba salah gitu aja. Kadang-kadang.
Namun kalau dari saya sendiri untuk bidang perbankan sih.
Sebelum tanah liat dipres pipi menjadi cobek, oleskan dengan solar dan minyak jelantah.
Mengirim sebanyak mungkin, tapi saya setuju.
Itu berarti ada additional around 100 km, 100 km.
Tapi jika ingin menambahkan cita rasa, kita juga bisa menambahkan kuah semurnya yang menjadi kondimen ini ke dalam buburnya.
Dan banyak kan dari mereka tuh bilangnya kayak
Bersama Dia.
M bisa dapet berapa truk lah tuh bola voli.
Yang pertama itu adalah tentang layanan, yang kedua mengenai infrastruktur.
Ya udah nggak apa-apa, karena dari dulu tuh Coach Cheryl tuh naneminnya yang penting tuh minute play katanya.
Tapi dikontrol keren tuh dia kan.
Sejumlah lukisan warna-warni ciptaan Dik Doank juga terpajang di dinding-dinding rumah goa.
Lalu, apa yang membuat mayoritas masyarakat Indonesia suka sekali makanan dan minuman manis?
Obviously, with the Australian curriculum and also independent schools have their own curriculums, they
Laporan terbaru keterjangkauan sewa PropTrack.
Untuk memenuhi semua kebutuhan masyarakat Indonesia.
Akibat terlalu banyak bermain gawai atau smartphone,
Misalnya maunya harga murah saja di hilir.
Tapi mungkin lebih spesifik lagi, yaitu tentang energi, gimana sih nasib energi.
Dan banyak bermain permainan tradisional atau board game.
Mungkin itu disesuaikan dengan selera musik di Indonesia.
Penyerapan tenaga kerja Indonesia
Tidak ada makanan khusus untuk tikus putih, karena hewan pengerat ini merupakan omnivora alias pemakan segala.
Ketika sudah mulai kelihatan macet.
Apakah ada perlu perbedaan khusus atau karena mengingat ini adalah usia remaja ya.
Nah, kali ini kita juga akan ngebahas gitu ya nasib Indonesia.
Pernah gitu sambil dicas.
Kak Teki itu nggak mau main di tim lain selain Aspak?
Dengan adanya bauran tadi.
Anggota komunitas ini berharap lebih banyak masyarakat yang mengenal pickleball.
Kita jadikan Piala Dunia U17 ini.
Yang penting kehendak politik.
Ya, saya tadi sangat terharu ya.
Musim penghujan membuat bobot tebu yang digiling meningkat.
Sekarang, jika saya ingin menghancurkan kerajaan Allah,
Salah satunya negeri dongeng di Kampung Patwa.
Jadi pertama kita mesti juga lebih berusaha hidup lebih aktif gitu.
Sore Pak, saya Bunga dari CNBC mau tanya untuk presentasi bagi hasilnya itu untuk penjualan tiket dan
Gue kagak punya media, gimana gue mau daftar?
Dia cita-citanya pengen menjadi pelatih tim nasional.
Sebenarnya gue juga gak nyangka sih cuma kalah sekali di pertama itu.
With a lot of other animals, you might be able to have some experiment in a lab.
Ini ada 71 negara yang memang diinisiasi untuk bergabung dalam Belt Road Initiative ini.
Karena ya zaman udah berubah.
Dengan perkembangan dunia medis, penanganan operasi cedera ACL sudah
Mendefinisikan manusia dan alam semesta memiliki hubungan sedekat urat nadi.
Apa itu? Misalnya nih, 15 dari 38 provinsi belum memiliki rumah sakit kelas A.
Worth it karena Antam itu bagus banget ya produknya.
Karena di sana ini bangsanya tidak hanya Yahudi saja.
Setiap bulan selama 3 bulan.
Kemudian klub-klub Inggris hanya main.
Saya mau fast food yang memiliki kandungan gizi.
Menurutnya, masih banyak tempat wisata di Raja Ampat yang harus dikampanyekan.
Cowok semua ya kan, gue duduk aja di pojok sendiri gitu.
Tapi kayaknya tadi gue lihat di postingan terbaru lu yang kemarin kayaknya mungkin itu ada Urban Hero ya. Itu apa sih? Berarti apa konten baru atau gimana?
Tiket pertandingan. Kalau saat-saat
Turutilah segala perintah Allah.
Warung ini buka mulai pukul 6 sore hingga 1 dini hari.
Sampai bahkan 18 layer.
Terus sekarang kita ganti jadi Bandung Utama.
Aku bilang, ya ini orang FIBA kagak ngerti.
Karena harganya jauh lebih mahal dibandingkan antigen.
Jadi nantinya warga yang terdampak ini akan dibangun hunian sementara di dua titik yang berada di lahan milik Perhutani.
Suasana dengan hiburan lagu dari pengamen.
Rest area kemudian 99 kita buka nanti.
Saudara mau menjelaskan tentang bukti-bukti yang saudara mau serahkan.
Berarti ini nyambung sama pertanyaan yang tadi di awal sih.
Sementara itu, pemerhati budaya dan komunikasi digital Firman Kurniawan menyebut konten prank atau kejahilan.
Dengan kemajuan teknologi ya, dan ilmu pengetahuan.
Dengan tetap mengedepankan protokol kesehatan.
Hanya saja ia menyarankan agar menggunakan alat yang lebih aman.
Mengatakan bahwa taman-taman kecil di dalam kota ini sebenarnya memiliki tujuan yang besar, baik bagi masyarakat lokal maupun bagi lingkungan.
Dini hari itu dilaporkan tidak?
Jadi ada negara yang jadi anggota NATO gitu.
Sebagai contoh saja ya, konsumsi salah satu mie instan ya di Indonesia ya.
Harga yang baik di tingkat petani.
Namun setelah mengumpulkan uang tabungan 3 tahun terakhir, ia
Wah, jangan-jangan bulu tangkis ini bukan pilihan hidup yang tepat.
Gue nggak munafik, salah satunya gue main basket saat itu termotivasi.
Setelah kita oleskan margarin, kita akan memakai 2 slice keju.
Kan salah satu sumber utama dari apa?
Kini timbul pertanyaan bagaimana dengan jejak karbon industri ini?
Waiting for the water bill, so to speak. But.
That's why we choose some private villa, some private space.
Karena tempatnya cukup tinggi, tapi ayo kita coba sensasinya seperti apa.
Setiap tempat beda, tapi.
Ada spesies-spesies kunci kayak tapanuli, orang utan, harimau Sumatera, dan sebagainya.
Ada beberapa hal yang perlu diperhatikan dalam proses pembuatan ikan asap.
Jadi pada gilirannya, Bapa Surgawi dapat membantu kita untuk mengampuni mereka.
Terutama bagi teman-teman yang tunanetra, kursi roda gitu ya, karena ada keterbatasan mereka untuk mendapatkan aksesibilitas.
Little bit extra, and tutors come from the professional.
Jadi berbagai macam olahraga kita mainin.
Saya bikin bakso satu porsi 2.000 isi 5.
Kalau misalnya nggak ada Roscoe ini.
Kopi Raja Desa. Inilah asli rasa kopi.

Baik, branding politiknya sudah kena sasaran begitu ya Pak ya.
Iya, jalur undangan tuh SNM, SNMPTN. Oke.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Namun juga bisa mengembangkan kepercayaan dirinya.
Emosional David ya, usia emosional David itu setara dengan anak 5 tahun 8 bulan. Artinya
Gula yang baik agar bermanfaat bagi tubuh.
Ya yang untung-untungan aja, misalnya pas ada Owi bisa main. Enggak lah, kita nggak kayak gitu.
Bener-bener tinggal colok.
Jumlah kematian jamaah mencapai yang tertinggi.
Gue gak mau satu orang doang gitu. Ya gue punya.
Penumpang mudik Lebaran 2024 sudah mulai terlihat di Stasiun Pasar Senen pada Minggu pagi.
kita bahas tadi di sampai yang berikutnya pak kita akan segera kembali sesaat lagi
Tetapi pada saatnya nanti panen semakin berkurang, hasil produksi semakin berkurang karena panen selesai.
Untuk mempopulerkan sesuatu, sosial media nomor satu.
Daerah kecil tuh 3 jam dari Melbourne.
Dari informasi yang kami dapatkan dari Wasekjen MUI Arief Fahrudin.
Bagaimana kemudian Asita memandang pendekatan semestinya yang dilakukan oleh pelaku perjalanan wisata?
Dengan menurunnya harga gabah kering panen di tingkat usaha tani.
Tim Liputan CNN Indonesia.
So, terima kasih atas waktunya.
Dan yang ketiga untuk arah atau kita bilang alignment.
Mungkin kalau misalnya dari art.
Nah, berarti titik akhirnya Tera memutuskan bahwa iya ini adalah jalan hidup gue nih.
Namun masih ada yang kurang nggak sebenarnya?
Sesuai namanya, Patok Negoro berarti batas negara Kasultanan Yogyakarta.
Diolahnya kami biasanya cuma diolah begitu aja untuk diminum, dipasteurisasi.
Ada perbedaan nih mengenai data yang diambil dari IKAPPI dan pemerintah.
Kita tahu bahwa terkait dengan bagaimana undang-undang pornografi ini diatur di Indonesia.
Penghasilannya memang tidak seberapa.
Ya sudah, saya hubungin Budi, oke saya akan ini.
Dan dipakai ketika tidak sedang bertemu raja.
Kadang pernah saya juga melihat tanpa yang rapi malah jatuh.
Tidak termasuk keputusan kunci tara yang diambil oleh negara-negara bagian dan teritori.
Sejak awal 2023, Pamjaya mengoperasikan pengelolaan air bersih perpipaan di DKI Jakarta.
Sama halnya dengan serotonin dan endorfin, hormon testosteron juga berpengaruh terhadap gairah seksual.
Mbak, boleh nanya-nanya dengan Mbak siapa, Mbak?
Namun ya length of stay-nya, masa tinggalnya itu kurang lebih satu minggu.
Ketan itu nggak semuanya ketan yang baru diambil dari pasar.
Apabila hal itu akan diimplementasikan oleh santri-santri di luaran.
Terus ada Batam segala macem.
Yang kita ajak ngobrol. Ya kalau.
Atau konten kreatif, atau ekonomi digital.
Kan ada sesuatu yang salah di sana.
Oh, tapi misalkan nanti ini kan udah ada satu nih.
Ya, meskipun kalian suka foya-foya.
Itu memang lebih stabil gitu. Maksudnya secara mental, secara fokus juga lebih tertata ya.
Buat khusus atau permainan anak-anak.
Karena hasrat ini biasanya akan timbul itu dengan angka yang agak lebih besar.
Nah, karena itu tapi kita harus hati-hati dalam upaya untuk melegalisasi ganja ini.
Jadi setelah kita siram, keringan satu hari, baru kita masuk ke ruang stok.
Mereka harus memprioritaskan ibadah-ibadah yang menjadi kewajiban dan rukun hajinya dibandingkan dengan sunnahnya gitu ya.
Apakah bisa bekerja melaksanakan fungsi-fungsi kedewanan?
Tapi kalau ingin lebih asin, bisa didiamkan sampai

Nah, ini memang nanti oleh karena itu kami juga sudah menyiapkan.
Sementara pemanis alami jadi campuran yang menambah cita rasa.
Untuk membangun kebutuhan-kebutuhan atau pipa-pipa besar yang bisa menyalurkan air di seluruh Jakarta.
Yaitu suatu kegiatan kan itu?
Yang kemudian berdampak pada tidak maksimal.
Menetralkannya karena pada tidur, berhenti karena kecepatannya di bawah 30, dari situ 20 malah berhenti.
Baru juga kita gunakan untuk masak.
Juni ini habis. Masih ada.
Terus berarti yang ngeracunin lu di situ siapa tuh?
Berapa rakaat? Ikut ketentuan rakaat.
Dan suatu hari, putranya berkata padanya bahwa dia sudah lelah berperang.
Di Kabupaten Ciamis perlu dilakukan pendalaman oleh pihak berwajib.
Tim Satgas untuk memberantas tambang-tambang ilegal itu mungkin ada saran-sarannya gitu.
Bagaimana kita teladani atau mendapatkan karomah dari para leluhur yang sudah mendahului kita gitu.
Anthony Erga itu kan dapat.
Pasar ikan Pabean tak pernah tidur, aktif selama 24 jam.
Buah rukem yang masih muda berkhasiat loh.
Jadi kita harus memastikan semua regulasinya mulai dari naturalisasi, mulai dari kejadian-kejadian seperti ini maupun mungkin ketidakadilan yang harus diambil tindakan melalui kontrol dari internasional.
Gue gak ngajak ke Sentul kan, terlalu pressure kan.
Tapi sampai umur, berarti sampai umur 22 kamu masih optimis waktu itu apa?
Dalam perencanaan pembunuhan almarhum Yosua.
Di mata wisatawan, Kampung Sosrowijayan menawarkan paket lengkap akomodasi dengan harga miring.
Itu dua orang biasa yang tertindas melawan kekuasaan yang semuanya udah sangat diatur.
Di grup 3 juga sudah memilih Inspirasi Wanita sebagai siaran favorit.
Kalau yang punya penyakit paru, gimana sih kemampuan
Apakah masih banyak mereka yang saat ini masih stranded lah?
Di sebuah laboratorium dengan harapan dapat membuat alternatif daging menjadi lebih enak.
Tiga. Oke, nanti bagaimana cara apa namanya?
Wushu menggunakan seluruh kekuatan.
Meskipun Bulog ada, cadangan sendiri enggak apa-apa.
Untuk membayangkan, tapi juga untuk menceritakan.
Buah rukem ukurannya kecil, diameternya cuma 2 hingga 2,5 cm.
Untuk menjaga stabilitas gula darah.
Oke, kalau kita bicara 102 data.
Sikit-sikit dulu dari sampai sekarang berkembangnya.
Mengumpulkan dan memulihkan gitar yang tidak.
Kami kan udah, bahkan dulu kan saya juga udah duluan masuk di IBL, setelah itu muncullah 4 tahun lagi Abraham dari Bangka. Setelah Abraham muncul lagi Anthony Erga dan kawan-kawan.
Jadi gue sekarang aktif di organisasi balap.
Memang ada cabai rawit merah.
Memang memberikan rasa dan sensasi yang jauh berbeda dengan berlari menggunakan sepatu.
Bagi Anda yang ingin menikmati soto Madura ini,
Tidak mungkin basah-basah, tidak mungkin.
Ya gimana regulasi liganya kalau tim ya kalau nggak bisa bayar ya itu sebenarnya bukan masalah.
Kan jadi si malakama ditagih ini kan.
Jadi susah banget lah istilahnya untuk masuk ke FIBA Asia Cup itu.
Apakah ada aturan-aturan tertentu untuk kantor-kantor yang beroperasi di Qatar selama masa Piala Dunia ini?
Kita pasti akan bikin ketatin.
Menuju tempat produksi. Nah, sebelum dibentuk menjadi cobek, campuran adonan tanah akan
Ketinggian berapa, kecepatan berapa, mereka bisa program.
Seperti yang dialami Ibu Anissa, pagi ketika akan mengantar anak sekolah.
Tentang alokasi uang THR yang diterima.
Untuk mengakhiri obrolan kita sama Kak Rio DC hari ini.
Malamnya lagi ada pertandingan Persikabo lawan Persija.
Oh, gue liat tuh di Instagram kakak yang paling bawah.
Ataupun ke kantong perusahaan-perusahaan.

Baik air kelapa maupun daging buahnya sama-sama bermanfaat bagi tubuh.
Ia juga menjalankan pola olahraga dengan metode interval training.
Dan bagaimana kamu biar tetap semangat?
Berjalan di trotoar di sini?
Tadi lakinya di sana. Jadi dia lihat.
Dan di mana-mana yang kemudian terjadi kekurangan dan perlu perbaikan.
Orang bagus, baik semua.
Ada kereta nih menuju Bogor.
Hebatnya, wanita yang tinggal sendiri di rumahnya itu melakukan.
Dan evakuasinya juga tidak mudah, Mbak Desi.
Tiki kasih alasannya dikit lah, boleh.
Jadi, ya udah sampai situ udah selesai.
Pada bab 2 pasal 2 dan poin keempat dijabarkan.
Itu dikirimnya di stasiun kereta api Jakarta Gudang.
Begitu pula dengan pentingnya membuat bangunan tahan gempa bagi warga yang tinggal di daerah dengan potensi gempa tinggi.
Kayak menampilkan budaya dan kekayaan Indonesia itu sendiri.
Mainnya yang cukup, yang gue sering impress sih kemarin sih gue lihat banyak highlightnya si Davion Mitchell ya.
Sebanyak 750 anggota organisasi ambil bagian.
Fomepizol hanya berfungsi sebagai penawar racun dari kandungan etilen glikol.
Apalagi melaporkan suaminya atau melaporkan saudaranya yang melakukan tindak kekerasan itu berpikir ulang.
Teknik yang dilakukan petugas Gulkarmat.
Sambil diasap dengan batok kelapa yang dibakar.
Nah, itu panjang gelombangnya sekitar dari 280 sampai 325 nanometer.
Soalnya kalau IBL masih bisa masuk tanpa media pun masih bisa pakai KTP kok ya.
3 bulan setelah Presiden Jokowi menyampaikan pesan tersebut.
Sehingga nanti setelah itu kan juga berarti Waskita memiliki waktu yang cukup begitu ya misalnya ya.
Ini sebetulnya bertentangan dengan undang-undang penyiaran.
Bukan hanya sekedar untuk kemenangan.
Itu kehidupan sosialnya Dila di luar lapangan tenis.
Satu hal lagi yang kita rekomendasikan kepada Menteri PUPR bahwa Cipali itu nggak boleh dua jalur.
Seafood is exactly what we should be eating.
Tetapi sebagian besar rusak.
Jordan itu dari segi demografi.
Dengan mesin menuju tempat perebusan.
Atau mungkin kita ada kelebihan berat badan.
Kemudian bersihkan dan buang bagian tulang.
Untuk kita supaya kita nggak perlu mengukur lagi itu indeksnya.
Kita bersepuluh patungan, dia butuh 10 juta, sejuta sejuta patungan kasih ke koperasi.
Karena bersinergi dengan konsep kota hutan IKN.

Tapi terakhir bungkus, prediksi skor untuk Indonesia Irak nih.
Jadi artinya sudah kembali positif lagi di kuartal kedua.
Kenapa? Karena Perpu itu pemerintah keluarkan sendiri dan kemudian nanti begitu DPR sidang lagi,
Tiga calon wakil presiden, Muhaimin Iskandar, Gibran Rakabuming Raka, dan Mahfud MD akan beradu gagasan di panggung debat kedua.
Di Masjid Plosokuning ini, ruangan ini masih digunakan sesuai fungsinya.
Begitu banyak hal-hal yang menarik yang mungkin di pandangan mata kita, menggoda kita, membuat kita lupakan warisan kita yang sesungguhnya.
Akan mendapat dua kertas suara, yaitu pemilihan presiden dan DPD.
Dan katanya cukup bagus itu Pak katanya ini.
Bicara Qatar juga membantu.
Tidak bisa itu angka-angkanya nanti mungkin kalau Pak Dedi mau dapat nanti bisa diambil Pak datanya.
Dan Indonesia ini tidak berdasar fatwa.
Kalau kemudian menyumbat saluran pencernaan mungkin akan menjadi keluhannya mual-mual.
Apakah itu penyandang disabilitas?
Kebinekaan, toleransi, itulah yang membackingi.
Penting banget untuk anak itu ya, agar tubuhnya juga lebih kuat, lebih sehat.
Sehingga akan ada efek jerah daripada wisatawan-wisatawan yang nakal.
Bahkan sampai ke Polres Jaksel.
Pak Luhut, kita akan lanjutkan lagi perbincangan kita. Kalau tadi kita sudah membahas soal KTT G20 dan juga COP26.
Dia makan kan filterin air gitu ya.
Berdampak positif baik dari segi kesehatan.
Sementara bangunan sayap kiri dan kanan ditambahkan pada 1900.
Delman memang tak lagi menjadi primadona di ibu kota.
Jadi orang lari bisa mengakibatkan jatuh dan bisa mengakibatkan patah tulang.
Tadi penyidik kan sudah mencari kejahatan asalnya, yaitu Undang-Undang ITE dan Undang-Undang TPPU.
Rumah Goa merupakan milik aktor dan penyanyi Raden Rizky Mulyawan Kartanegara Hayang Denda Kusuma.
Parah-parah banget. Sebenarnya lebih jauh itu timnas. Karena timnas itu masih naik ruang makan masih.
Also, I don't want to go on planes anymore.
Jujur karena memang dia cuma tampil di tahun itu, dia hilang dari peredaran lah.
Demi mendukung transportasi yang berkelanjutan dan ramah lingkungan,
Di lain pihak, seperti Fay mengatakan bahwa peralihan ke digital selama pandemi bukanlah sebuah kekhawatiran.
Dapat ku membalas kasih-Mu?

Potensinya untuk memperbandingkan atau menyerang itu.
Walaupun banyak alasan lain, tapi kalau kami lihat itu karena salah satu penyumbang terbesar adalah krisis pangan.
Lalu, apakah cara mengevakuasi tersebut sudah tepat?
Kemudian alih teknologinya tidak berlangsung.
Dan mereka mau tetap berjuang.
Bahwa para pelaku tak mungkin melakukan intimidasi kepada seorang target.
Itu, Bu, kalau sama si Firdan itu masih jauhan Firdan berarti?
Kita akan disambut dengan Tugu Bandol.
Menurut saya juga sangat penting karena ketika dewasa juga kadang kita daya tahan tubuh kita mulai menurun.
Program kita dijabarin ke sana.
Karena jangan lupa kita menandatangani Single Convention PBB.
Dan memberdayakan sebenarnya gitu ya.
Sehingga hulu dan hilir ini harus dijaga.
Lihat benar nggak prokesnya itu dilakukan.
Pada sejumlah sektor atas melonjaknya kasus COVID-19.
Mahal juga sampai hampir 10% daripada penghasilan.
Guna mendukung program tilang elektronik atau Electronic Traffic Law Enforcement.
Tapi karena 80% penerimanya bermasalah secara keuangan.
Tentang pemakaian sunscreen atau tabir surya.
Daftar ini dibuat berdasar survei yang dilakukan terhadap audiens Taste Atlas.
Ada protes yang kemudian tidak terverifikasi atau terespon dengan baik.
semua stand semua orang yang mau main di sana
Kita bahkan kalau misalnya gunung api tidak ada di Indonesia,
Seberapa berpengaruh sih terkena matahari lalu langsung kanker gitu?
Dan fakta bahwa Allah memanggil orang-orang.
Bayangkan kalau misalnya kita memegang kabel secara langsung itu kan cukup berbahaya.
Begitu juga ketika penolakan senada dilontarkan oleh anggota DPR.
Tapi sebelum kita mulai, jangan lupa dulu nih untuk like, subscribe.
Jadi bisa tumakninah insya Allah.
Nah, seperti ini, membuka konten mungkin melihat ada iklan lah, iklan jual beli organ yang luar biasa mahal harganya itu, salah satu organ itu sampai 80 ribu US dollar.
Daripada dia punya rumah sendiri gitu, Mbak Prita.
Kue yang juga wajib hadir saat perayaan Imlek adalah kue lapis legit.
Jadi kita bisa ngeliat, oh, ternyata musik kita bisa nih connect tapi ke mereka gitu loh. Kena ya.
Connected malam hari ini. Sehat selalu, Pak.
Wartawan. Sementara di dalam ruang sidang,
Cuma hanya kan hidup saya kan di sini gitu loh.
Ada workshopnya juga kan itu.
Butuh satu lagi tentang obat-obatan.
Masjid bersejarah lain di Kota Bandung adalah Masjid Mungsolkanas.
Tekstur auk yang kenyal dengan rasa gurih dan manis membuat Auk Cibeunying tak pernah sepi pembeli.
Saat ini apa namanya, mereka memperlakukan kebijakan WFH begitu.
Saya bilang sama teman-teman wartawan gak usah takut.
Ya maksudnya dalam artian bisa kita cari poin gimana cara kita ngakalin musuh kan gitu.
Ya kalau misalnya betul kan seharusnya menteri-menteri dari PDI Perjuangan juga mengajukan pengunduran diri.
Di mana Tol Cipali ini mengarahkan bisa ke kota Cirebon, Kuningan,
Ia mengatakan pemerintah perlu mengatasi masalah biaya jaringan.
Ya paling pendapatan sehari 50.000 atau 40.000.
Mei, bagaimana kerjasama tentu saja dalam kita melakukan konservasi kan juga harus bekerja sama dengan komunitas daerah setempat.
Jadi simulasinya seperti ini.
Untuk kemudian melakukan penembakan ke bagian dalam kantor MUI.
Ya, betapa penting kita harus melestarikannya.
Nah, karena kalau lebih dari 5, gue lupa ya, lebih dari 5 atau lebih dari 6.
Untuk melihat proses pembuatan bubur kacang hijau atau oleh warga setempat sering disebut sebagai bubur kacang hijau.
Harganya pun cukup terjangkau, yaitu Rp18.000 per porsi, sudah termasuk lauk pauk.
Ini bisa kita katakan mitos juga ya, karena memang tidak ada juga penelitian yang mendukung.
Rumah-rumah pelanggan telah datang. Ini apaan, Bang?
Kalau Anda terlalu jaga image untuk mulai berlatih.
Soalnya katanya akun sosmed dipegang bini.
Bedah itu juga macam-macam.
Tapi kan tentu soal anggaran bisa lah dibuka.
Supaya mereka bisa jadi saluran berkat-Mu.
Apa yang membuat Victoria sebenarnya ingin
That make for livable cities.
The world without nuclear weapons would be a better world, but you simply cannot allow only dictatorships and those who are willing to use force to have this ultimate.
Sambil menikmati sidang bapaknya.
Dan alhamdulillahnya bisa kasih THR.
Nah, keberlangsungan perusahaan pertambangan, terutama batubara, sangat tergantung oleh kondisi harga tentunya ya.
Kemudian ada dugaan potensi kecurangan, penyimpangan, ya silakan saja dikumpulin.
Stampede sama crowd crush itu terjadi kasusnya pada tempat-tempat yang nggak terduga.
Orang beli sabun, beli sampo, beli snack gitu, beli biskuit.
Apakah akan meniru Shanghai untuk menerapkan roadmap pelonggaran?
Jadi di atas politik itu ada kebijaksanaan.
Nah, kalau tidak dilakukan dengan baik,
Kemajuan proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Di mana ada pemerintah, ada akademisi, ada sektor bisnis, ada media, dan ada komunitas.
Masih banyak sekali PR dari mulai bagaimana membangun behaviornya masyarakat, ya, bagaimana tertib di jalan raya, para pengendara, pejalan kaki, pesepeda, pengguna kendaraan yang lain-lain.
Jadi mereka melahirkan anak gitu.
Ini sudah 6 bulan terakhir ini harga gabah kering panen itu di bawah HPP.
Tapi aku kan aku udah cerita.
Itu komponen-komponen yang memang harus kita apresiasikan kepada.
Untuk saya, proses panen tebu dan kulit kemerahan yang terasa begitu gatal jadi dua hal yang tidak terpisahkan.
Berikutnya menginformasikan kepada RT, petugas keamanan, dan tetangga.
Untuk itu kami mengucapkan selamat mengikuti.
Cawapres nomor urut 3 Mahfud MD menyebut.
Karena capres Anda sudah pernah bilang tuh akan merevisi Undang-Undang Cipta Kerja.
Martabak bisa, nasi goreng bisa, tapi kalau untuk diasinkan yang ini wah jangan.
Pak, tapi ini harus dibantu, Pak.
Soalnya kalau gue lihat yang pribadi lu juga nggak menarik untuk dihujat sih sebenarnya ya.
Karena kan memang jadwalnya buat daftar itu udah mepet. Oh.
Demi keselamatan komunitas lokal di negara tersebut.
Sampai saat ini aku di 26, dia di dua.
Nah, ini yang tentunya akan sangat ya membantu ya untuk jemaah haji Indonesia.
Dalam artian mungkin uang-uang tersebut mereka kumpulkan.
Sama dikurangi ya, dibagi-bagi gitu.
Nanti akan diproses di Bawaslu kalau menyangkut soal etika di DKPP.
Rasanya sangat menakjubkan, serasa berada di dunia lain dan airnya juga sangat sangat sangat dingin.
Supaya kita di pertimbangan penyidik.
Kayak langsung ke otak gitu.
Ini tentunya mendapat berbagai tanggapan dari sejumlah pihak.
Tapi apa yang dilihat sama Ko Denny Kantono pada saat itu ya?
Kami masih belum mendapatkan informasi karena kami saat ini belum dapat berkomunikasi langsung.
Ini jauh-jauh sebelum crowd itu terjadi.
Dan nampaknya untuk melatih saya, sang pemucal lebih membutuhkan waktu.
Meski di tengah gempuran aneka makanan modern dan impor.
Yang tadi menyebabkan alih fungsi kawasan hutan di Kalimantan Barat untuk kepentingan investasi perkebunan dan juga pertambangan.
Terus kalau di Thailand pun kan makan masih murah.
Oke, nih statement pertama nih.
Bahwa selain dipicu hujan deras sejak siang hingga malam,
Artinya apakah bentuk kepalanya ataukah matanya.
Pemberian mungkin gak usah mewah, sederhana.
Setidaknya hingga kini ada 6 kader PSI yang keluar dari partai.
BNN tidak setuju kalau ganja di Indonesia itu dilegalisasi untuk kepentingan medis.
Publikasi mengenai keberadaan sesar Lembang sedikit banyak sudah diketahui warga.
Dulu Stadion Gelora Jakabaring. Saya ingat.
Kemudian untuk makanan-makanannya aku mostly bikin sendiri sih.
Kalau minumnya bukan minum cola atau minuman bersoda.
Meskipun dicapres atau dicawapreskan oleh partai atau koalisi partai.
Sedangkan mungkin tanggalnya untuk kita tidak bisa ditentukan.
Akan mengajak kita melihat keuletan seorang pedagang bubur kacang hijau di Banyumas, Jawa Tengah.
Yang dilakukan menggunakan sarung atau kostum menyerupai seekor singa.
Yang baru diketahui dalam kurun waktu 1 tahun sejak.
Tidak mudah menjadi pemain barongsai.
Kami nulis aja buku selama 1 tahun waktu itu, 2006 sampai 2007.
Dan kalau diperlukan di game ketiganya.
Coba lihat ini. Wah, ini udah dapat.
DPR masuk kerja lagi minggu depan.
Gesekan singing bowl membuat suasana malam menjadi semakin syahdu.
Karena yang mungkin yang dilakukan di tingkat global ada yang bisa dilakukan di Indonesia, tapi banyak yang tidak bisa dilakukan atau banyak juga sharing learning yang ada di Indonesia yang bisa kita.
Jadi sekali lagi kita berusaha akan terus mengetuk hati ya.
Ia bersama istri dan anak-anak sengaja datang liburan ke kawasan Borobudur menikmati makanan olahan khas Mangut Beong.
Naskah-naskah yang mayoritas terbuat dari kulit pohon kayu itu tersimpan rapi di Museum Candi Cangkuang.
Ya, jadi kita sengaja memang susunnya itu harus rapih.
Ini bisa mengurangi ya tingkat kematian dari jemaah haji Indonesia.
Namanya anak dari malam nggak pipis, pas sore itu saya ke rumah sakit.
Dan kita sudah hampir sampai ke penghujung acara.
Masyarakat bingung karena kemudian kebijakannya itu berganti-ganti.
Keindahan serta manajemen pariwisata.
Terkait dengan bagaimana kreativitas ini.
Ada the whole teamnya Detroit Pistons tuh gue pengen lihat gimana dia come up dengan si Cade Cunningham sama Luka Garza.
Selain memberi nilai estetis pada sebuah hunian atau bangunan, dinding roster juga dapat memberi rumah ventilasi udara yang baik karena memiliki banyak rongga.
Maksudnya untuk alih profesi, udah alih profesi aja gitu.
Yang kedua adalah dari mereka-mereka yang masih tidak percaya.
Juga bisa naik bebek-bebek, ada juga kolam renang, dan hanya sekedar duduk-duduk sambil minum kopi.
Terus main ya kalau ada teman nemenin main gitu.
Dia bermain bersama juga di Indonesia Patriots, jelas ini sebuah keuntungan dengan adanya Anthony Bean di timnas kali ini. Nama Julian ini menurut gue apa ya?
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Beberapa fasilitas tambahan seperti restoran, penginapan, termasuk panggung-panggung di atas pohon yang berfungsi sebagai titik-titik berfoto didirikan.
Memberikan tanggapan dari respon Pak Anies.
Dulu ya, puskesmas itu agak kasihan.
Kelihatannya cukup apa ya, bisa dipertanggungjawabkan. Tapi kita masih tetap harus melakukan pengetatan protokol kesehatan, termasuk juga sangat.
Serta juga ada semacam smart card dari tanah air.
Di Kesultanan Ngayogyakarta.
Terus kita ada religion yang tadi aku bilang.
Sudah punya dua alat ini, ada STB dan juga antena, pastikan disambungkan dengan TV analog yang Anda miliki.
Yang menjadi sumber utama energi kita dan juga kontributor penerimaan negara.
Kalau kita lihat kerusakannya kan kelihatan sekali rumah-rumah itu tidak standar aman gempa.
Ya mungkin baru kita sama-sama berpikir bahwa.
Sehingga jalan pintas terpaksa diambil.
Jejak dan membuang jenazah korban di salah satu tempat di perbatasan salah satu kabupaten yaitu Maros dan Makassar.
Yang ditengarai menjadi penyebab gagal ginjal akut pada anak.
Supaya angkatan kerja kita ini punya harapan nanti mereka punya lapangan pekerjaan.
Untuk kemudian tidak ada lagi persoalan yang kira-kira akan nuthuk dan segala macam.
Malam ini kita akan membahasnya bersama Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia atau PHRI BPD Bali, Profesor Cho Oka Sukawati atau Cho Ace.
Berarti ya? Nggak ada, emang nggak ada.
Kegemaran masyarakat kita mengkonsumsi makanan dan minuman manis menempatkan Indonesia sebagai salah satu negara dengan konsumsi gula terbanyak di dunia.
Dan kemudian ini dijabarkan dari surat Menko PMK.
Orang Singkawang itu kalau sarapan pagi dengan segelas kopi plus cemilannya.
Kita tunggu nanti bagaimana aksi nyata ataupun respon dari teman-teman Serikat Buruh atas penerbitan Perpu Cipta Kerja ini ya.
Kini ada penyerangan yang dilakukan oleh Israel terhadap warga Palestina di Gaza.
Maka tulang juga akan mengalami penyusutan dan mudah keropos atau patah.
Dalam sehari, kita membutuhkan sekitar 130 sampai 135 gram karbohidrat untuk nutrisi otak dan sel darah merah.
Jadi terlepas dari sosial ekonomi, terlepas dari jenis kelamin dan sejenisnya.
Sehingga ini harus ada keselarasan antara produksi dengan konsumsi.
Kita tahu bahwa sebentar lagi kita akan memasuki fase pertama Natal dan Tahun Baru kenaikan tinggi.
Tails and stuff because they were very determined to come into the shallows.
Sebagai antisipasi agar tidak terjadi kecelakaan,
Kalau gue kadang-kadang suka minta istri gue yang nyetir. Nyetir.
Gue sebenarnya gue nggak expect sampai sekarang ya.
Yaitu sekitar 700 kendaraan per jam kami hitung.
Yang pasti saya 1 bulan sekali saya pasti ke dokter.
Tujuannya adalah mendorong promosi gaya hidup sehat melalui kolaborasi lintas sektor dalam mewujudkan Indonesia yang lebih sehat.
Mereka berantem sampai mereka bilang saya udah puas.
Yang keempat, selalu perbanyak minum air putih ketika pada saat sahur ataupun buka.
Kebetulan UNSW karena kita trimester, kita baru selesai ujian sih.
Persik Kediri lawan Arema ya.
Suaranya beralih ke Prabowo Gibran.
Dia sempet bermain di liga sebelah ya ibaratnya ya bu ya.
Memberi kekuatan, keberanian kepada setiap.
Ini saya kira yang menjadi perhatian serius bagi kita bersama.
Karena tidak memancarkan cahaya, kita tidak bisa melihat lubang hitam secara langsung.
For your info, tarif pengiriman motor di Pulau Jawa, Madura, dan Bali dipatok antara
Artinya secara fundamental kalau melihat data ekonomi yang sudah beberapa dirilis oleh pemerintah di menjelang Q2 2021 ini, apakah kita bisa menakar adanya kemungkinan potensi taper tantrum atau capital outflow tersebut, Bang Joshua?
Nah, kalau di affordable, harusnya sih isu mengenai batu bara jadi nggak masalah lagi kan?
Masih kehujanan sampai sekarang, alhamdulillah sampai sekarang.
Ya kan mereka kan pada mengambil pemain dari Indonesia.
Bagaimana kita mendorong digitalisasi ekonomi, UMKM.
Karena ia berkomitmen untuk selalu melakukan lompatan besar dalam setiap 5 tahun.
Junas, IBL Indonesia itu kurangnya sisi entertainmentnya.
Kadang 250, kadang 200, kadang ya turun 150 satu hari.
Kalau maksud Pak Mahfud, tim sus ini hanya bergerak ataupun hanya concern terhadap rahasia negara yang kemungkinan bocor.
Balita saat mulai bisa mengeksplorasi berbagai hal di sekitar.
Lama-lama kalau misalnya menjadi kanker memang membesar seperti itu.
Penasaran dengan proses pembuatan tempat sampah dari limbah ban?
Tak hanya dibuat kagum dengan pemandangan di atas telaga.
Nah kalau kayak Mas Tera nih kan udah dari 2015 tadi.
Sekali panen, tempat ini bisa menjaring hingga 1 ton ikan bawal.
Udah. Iya. Terus saya juga punya kesempatan di Jakarta ya udah bisa. Iya. Ya.
Ke Bali nantinya akan ditempatkan di hotel-hotel karantina di tiga zona, yakni Nusa Dua, Ubud, dan kawasan Sanur Denpasar.
Tapi yang menarik kalau kita bicara mengenai bagaimana kita tidak hanya mengikuti tren tapi juga mengikuti kebutuhan.
Sisa airnya di dalam, nanti kita akan campur dengan bahan yang lain.
Mempertanyakan kenapa hanya pilpres saja yang dipersoalkan.
Ada juga Guru Besar IPB Dwi Andreas Santosa melalui sambungan daring.
Jadi sudah diatur sejak awal bahwa.
Bagaimana Anda melihat upaya upaya penanganan dari titik titik api yang masih ada di sana?
Tapi saya penasaran sekali dengan apa namanya ya, budaya dan juga keagamaan di sana yang tadi Mas Julfi katakan bahwa sebenarnya tidak religius religius banget begitu.
Cuma sebenarnya walaupun ini namanya komunitas pickleball UI,
Karena mereka ini kan sudah luar biasa punya uang banyak, sudah kaya, sudah berkuasa.
Anna Maria menyarankan seorang ibu hamil.
Dan guru olahraga gue tuh nyaranin.
Selain menu ayam geprek, kedai ini juga punya varian menu kosong lain.
Jadi sebenarnya apa sih kunci dalam menyelesaikan masalah ini once and for all?
Juga disebut-sebut sebagai faktor penyebab hambatan itu.
SMA basket lah bilang gitu lah ya kita.
Dan dihiasi dengan sifan koral yang cantik.
Tanaman herbal ini dikemas dalam bentuk kering dan serbuk dengan berbagai ukuran.
Oke, secara harga dia emang sih lebih mahal daripada lokal.
Hindari yang manis. Kalau seandainya manis, makannya sekedar.
Gue jemput bola untuk hal-hal tertentu doang sih.
Anies bahkan membandingkan capaian ini dengan daerah-daerah tetangga DKI yang ada capaian ini masih sekitar 15%.
Assalamualaikum.
Karena kita sudah saat ini sudah mengetahui ya.
Jadi kami juga selalu berkoordinasi dengan BUJT BUJT itu ada 56 ya badan usaha.
Tidak seorang pun yang tinggal di situ akan berkata,
Kita ada salah satu orang yang sangat perhatian.
Selain itu, warung yang buka mulai pukul 9 pagi.
Sultan mah mainnya ya udah aja gitu.
Iya, tentu kalau mereka mengajukan banding.
Edukasi ke beberapa wilayah di Indonesia.
Atau mengisi waktu liburan.
Tapi juga kita melihat dari perilaku dari perundungan.
Apakah juga banyak pelonggaran?
Jadi ini saya rasa hitung-hitungan yang bisa kita lakukan secara maksimal.
Mari melangkah dan memeriksa beberapa pertanyaan atau pertimbangan yang umumnya timbul mengenai ke-10 perintah.
Jadi ditunjukkan bahwa kita telah melakukan tes 72 jam yang berlaku 72 jam.
Jadi setelah tarawih lalu ada sholat tahajud.
Tak sedikit dari mereka yang mulai belajar musik sejak kecil.
Consumer goods itu yang kena misalkan langsung.
Dari mulai di Indonesia sampai ke Arab Saudi, di bandara, di asrama haji, di bandara, di penerbangan, di pesawat.
Desya Retonang, Riki Maulana, Jakarta.
Oleh karena itu, masyarakat disarankan rajin mengontrol tekanan darah.
Kemudian juga Nadeo Argawinata kan juga tidak dipanggil.
Bukan berarti menggunakan segala cara untuk bisa mendapatkan dana dari mahasiswa.
Tapi kalau tidak, Caimin yang akan memulainya.
Dan adalah untuk menjadi alat kebenaran menuju kekudusan.
pada musim penjualan retail terbaru kami mendapatkan tujuh empat juta pasir di australia post
Tetapi si macan tutul tidak melupakan penyelamat yang merawatnya.
Ya, ini menunjukkan bahwa minat investasi di Ibu Kota Nusantara.
Nah, tentunya untuk antisipasi terjadinya efek samping.
Yang nantinya akan menyerupai persis dengan pelayanan komersial yang nantinya akan dimulai pada tanggal 18 Agustus mendatang.
Yang saya rasa sih jadi senang aja gitu seharian kalau habis makan yang manis-manis.
Kegiatan menenun yang tadinya hanya merupakan sebuah kebiasaan.
Dia pusatnya di Surabaya.
Saya kira kita bisa jadi tidak perlu untuk menaikkan kalau memang HPP-nya kemudian harga jualnya masih memungkinkan, masih ada margin.
Siswa yang tergabung dalam ekskul lingkungan hidup ini sudah berjalan selama 8 bulan.
Anda melihatnya ini dibentuk oleh tim konsultan mereka masing-masing.
Dan juga musik gamelan yang biasanya.
Yep, pengembangan materi yang disampaikan Putri berdasarkan kondisi terkini.
Tapi memang populasi ini berbeda.
Sembari menunggu pihak BPBD dan tim SAR.
Iya, ini yang saya katakan sama teman-teman tadi.
Tak mematahkan semangat Ijuh untuk terus mengembangkan usahanya.
Itu kan yang kemudian mengungkap adalah mereka.
Maybe it's D1, but I just want to take it.
Kita memang harus pintar-pintar ngerem lah seperti itu.
Pertama, pastikan air berwarna jernih dan tidak keruh.
Karena kalau di Indonesia sendiri kan otomatis dengan agama yang mayoritas muslim begitu.
Katrol nih yang tadinya nggak lolos di fisik bisa.
Sebanyak 80 sampai 100 kg per minggu.
Ia menyertakan dua anak laki-lakinya agar dapat tumbuh tinggi.
Dari bulan waktu penetapan hingga saat ini, hasil koordinasi kami dengan KPU Kabupaten Rote Ndao.
Jadi kalau ada nanti misalnya berita harga tidak sama dengan tahun lalu.
Jadi ya nggak bakal lupa.
Biar dibukakan jalan sama Tuhan.
Maksudnya percuma kalau merek mahal tapi emang nggak nyaman gitu.
Saya kira enggak ya. Jadi satu, terkait dengan ketersediaan itu.
Ya Pak, ini ada kabar lagi nih terkait dengan kereta cepat.
Jadi meskipun memang iya saya percaya ada potensi capital flight.
Sehingga ada genangan-genangan, kemudian angin puting beliung sehingga ada beberapa puluh pohon.
Yang pasti sahabat Talenta pasti pengen tahu nih.
Dan itu free kan, jadi mereka cuma daftar aja.
Good ya untuk Althof gitu. Apalagi ya tadi seperti yang Vincent katakan bahwa memang Althof nggak ada yang nyangka juga bakal dipanggil.
Kalau lu disuruh milih nih misalnya.
Tapi kita tidak tahu hasilnya seperti apa.
Dan sahabatnya Sunday Read.
Wah, persiapan sih kita sebenarnya kalau mau bilang siapin, udah siapin dari tahun 2020 kali ya.
Kita punya platform ya, karena platform yang ada kita itu adalah Peduli Lindungi.
Maka biaya pendidikan tinggi ada dua penyedianya.
Menyimpan energi tinggi tadi belum ada gempanya.
Jadi mudah-mudahan hal-hal ini bisa memberikan proteksi ya.
Dan juga salam Hunger Games dari Ganjar.
Apa yang mungkin akan terjadi jika beliau
Jadi kalau kita melihat apa yang terjadi di Subang, Mbak, itu memang betul-betul kerusakan.
Yang tersenyum ramah ke setiap pengunjung.
Tetap melaksanakan pembelajaran jarak jauh.
TNI Polri-nya kita siapkan sehingga saat ada serangan yang masif dari serangga yang tidak bertanggung jawab bisa dilawan oleh mikroba itu.
di mana ikan paus pilot bersirip panjang umumnya ditemukan di lepas pantai
Inilah yang menjadi keunggulan siaran TV digital dibandingkan siaran TV analog.
Ada beberapa hal yang harus benar-benar Anda perhatikan.
Tetapi kami tetap meyakini bahwasannya setiap usaha itu pasti ada hasil.
Chains, you actually find community.
Itu sangat membantu teman-teman terutama yang
Dan banyak memberikan ruang bagi UMKM.
Sudah bisa kenyang meski makan di dalam gang.
Yang menyumbangkan suara nasional secara keseluruhan.
Saya bawa STNK sama kunci bawa.
Tapi memang ini menjadi magnet tersendiri.
Tetapi juga dari pendapatan para pengemudi PT-PT-nya.
Kalau enggak ya goreng-gorengan, bakwan, tahu goreng, atau enggak bakso.
Udah pernah menang Olimpik segala macem.
Hanya perlu kita dorong supaya ini bisa benar-benar masuk ke dalam.
Sekarang kan ini ada apa ya, kayak titik terang gitu lah.
Malah gue yang kepilih gitu ya.
Iya, maksudnya pengen enjoy aja gitu Om.
Jadi kita melakukan pergeseran dari tadinya transformasi layanan primer itu ujungnya adalah puskesmas.
Luarnya siapa gak berarti? Pat The Rock.
Etikanya seperti apa ketika mengkritik pemerintah tetapi masih berada di dalam.
Ada peraturan teknis yang harus dipenuhi saat membawa barang di atas mobil.
Atau kerap dipanggil Mama Aden, pendiri Masjid Mungsolkanas.
Jadi nanti kita akan benar-benar memastikan air itu dari Jatiluhur itu masuk ke Jakarta.
Apa perbedaan sebenarnya kedua ini, Seollal dengan Imlek?
Bukan buat kebaikan gue sendiri.
Oh gitu ya, kan gue nggak ngerti kan.
Dari R&D-nya untuk.
Dan datanya sudah berhasil diunduh di fasilitas black box-nya KNKT.
Dan mencetak rekor lagi sepanjang 25 tahun terakhir ini.
Pasti ada SBO top, orang dia ada di dada gitu.
Jadi kalau mobilitas memang kita lihat ya naik turun ya.
Yang awalnya sempat melaporkan kejadian KDRT lalu menarik kembali laporannya.
Stoplah ya yang sifatnya politisasi. Ya.
Lakukanlah saat ini, sahabatku.
Berikutnya adalah beras merah.
Selamat menikmati waktu-waktu.
Ini adalah kesempatan untuk menjalin ikatan dengan keluarga kita.
Khusus di Tambora aja atau bisa ke wilayah lain?
Secara medis, kadar gula darah normal pada orang dewasa sehat adalah 70.
Selamat berjumpa kembali dengan Radio Advent Suara Pengharapan.
Understanding that we can't.
Aktif dan bahagia di kalangan orang muda.
Atau video yang lucu hingga tertawa bisa menurunkan tingkat stres.
Biasanya sih kalaupun memang misalkan sudah lebih dari 10 orang.
Saya dan Anda pasti bertanya-tanya.
Kita pasti akan memastikan konstitusinya hadir.
Ini kan negara Republik Indonesia.
Jadi misalnya muncul dari ketenangan itu juga gimmick.
Yang kemudian dengan mobilitas yang besar ini memfasilitasi varian Delta.
Tapi perilaku bahwa kalau ada penyakit menular.
Tapi tadi saya mendengarkan ada beberapa persoalan soal bagaimana mengurus perizinan.
Dan kemarin 25 orang dalam rumah boleh.
Termasuk dari jarak berapa truk ini.
Saya lebih senang menyatakan kegiatan penambangan yang tidak bertanggung jawab. Ya.
Bahkan, nama Mungsolkanas juga diusulkan untuk dirubah.
Yang membedakannya dengan minuman kelapa lain, coconut shake ini menggunakan air kelapa Bangkok.
Ya, kalau untuk saat ini aktivitas di kantor KPK memang masih

FIFA datang pasti akan lakukan renovasi.
Gitu loh. Otomatis feel-nya, dan dia penggila Dennis Rodman. Jadi otomatis feel-nya di dalam restorasi sebuah lapangan basket dia emang dia anak basket gitu loh. Jadi lebih dapet.
Puting beliung dan juga 443 kejadian tanah longsor.
Dan itu yang kita jaga, jadi higienis dan maintenance kuenya.
Untuk memberikan vaksin tambahan bagi anak-anak mereka.
Dan kadar gula yang jauh lebih rendah.
Jadi ya saya merasa diberkati lah ketemu dengan dia, kenal dia bisa jadi senior saya.

Ya kalau salah beli kemudian nggak berguna.
Mohtar yang sehari-hari menjual martabak di salah satu pasar ini.
Sebagai upaya untuk mengimbangi dampak yang ditimbulkan sektor ini terhadap krisis perumahan.
Aldi Izatur gitu. Justru Coach Milos milih Althof gitu kan untuk ikut TC gitu. Iya, itu. Tapi ya seperti yang gua mungkin lu juga ngelihat DM-DM yang gua balesin gitu. Banyak yang ngomong ya Althof juga patut diperhitungkan di
Soalnya sebentar lagi bisa swipe up, Chen. Sebentar lagi bisa swipe up.
Aksi curanmor menyerang siapa saja.
Mahardika Utama, Aryo Asmoro, Depok, Jawa Barat.
Bukan olahraga perempuan gitu.
Lu harus foto yang sesuatu yang orang jarang foto.
Program musik sekolah adalah cara terbaik bagi keluarga.
Dapat memicu rahim kontraksi berlebihan dan bisa mengancam keselamatan ibu dan janin.
Khusus untuk tahun ini atau tahun ke depan kan naik jadi 170 sekian ya.
Perdana Menteri Albanese mengatakan penyelidikan harus dilakukan secara transparan.
Jadi bagaimana bisa memenangkan debat kan gitu.
Dan juga Hilda Eda Bakulo Pandairot di SMP Advent Pal 2 Manado.
Jadi begitu banyak fasilitas yang kita
Sehingga mereka menghargai dan berusaha memberikan fasilitas fasilitas bagi pemeluk agama yang berbeda-beda.
Karena buruknya komunikasi publik dan juga sosialisasi soal tes PCR ini.
Atau jangan-jangan negara berikutnya adalah Indonesia nih untuk pindah bersama suami, seperti apa?
Untuk 3 kategori produk, untuk 13 kategori subproduk gitu ya, fashion, ada kriya, ada kuliner.
Ini catatan kita kan melawan Irak dan Filipina.
Seperti keluarga dari Polandia ini yang sudah beberapa hari tinggal di kampung Sosrowijayan.
Nah, itu tidak akan terjadi kalau Profesor Mahfud MD berada di luar.
Dengan pertahanan, yang berkaitan dengan keamanan negara.
Tapi ini sekarang saya coba.
Memang susah sih ya menahan emosi di dalam pertandingan itu ketika.
Setelah ini Bapak akan menarik kepemilikan saham, Pak, dari PT?
Mulai pas SMA, lama pas serius kan SMA, wah itu cepet banget naiknya mulai.
Nah, kita lihat nanti titik terangnya kayak apa.
Sebenarnya lu awal awal kenal basket itu dari mana sih?
Jadi kayak agak bau bakarnya gitu ya.
Ketiga hal ini akan benar benar bisa nguak fakta fakta dan bukti bukti yang ada.
Jadi menyambut baikkah arahan atau instruksi dari Mas Menteri ini dari kalangan guru?
Saya bilang tadi, fatwa itu tidak mengikat.
Sebelum ini ada Louis yang 7 atau 8 ya?
Meski demikian, pemerintah Kota Makassar mulai menggelar tes genos.
Kelompok-kelompok termasuk Council to Homeless Persons di Melbourne telah menyerukan tindakan segera untuk mengurangi tunawisma.
Kalau kemudian kita ingin membuat negara ini maju jauh lebih cepat.
Nah, besar memang cukup kaget kalau pertama kali.
Kembali lagi bareng gue Abu Christian dan rekan gue.
Untuk istilahnya membuat event di IBL.
Ketika akan menempatkan barang di atap kendaraan karena alasan keselamatan.
Semua atlet ya di sana semua.
Khususnya pajak terkait untuk mendorong konsumsi.
Biasanya kalau orang bule suka tuh ke Jogja, ke sono.
Dan ternyata seleksi untuk masuk di perusahaan itu.
Dan apa hal-hal yang harus diwaspadai?
Atau yang dikenal dengan nama Dik Doang.
Nah, ini sebenarnya yang menjadi sorotan, yang menjadi fokusnya dari Pak Mahfud.
Free kick dan bergaya ala Ronaldo ketika menendang dan menginjak kepala serta leher David.
Karena cuma dari cara berkomunikasi dengan mereka.
Bagian masjid begitu, dan dia menembakkan tembakannya ke kaca yang ada di dalam gedung MUI.
Tentu saja tadi ada banyak faktor gitu ya.
Nggak berkembang entertainmentnya bener.
Seluruh mata penjuru itu melihat kepada kandidat bagaimana performance-nya dia.
Tetapi kami sudah tidak melihat sama sekali ada celah.
Langsung aja lah, dikenalin Chen. Kita panggil aja lah langsung.
Bengkuang, ebi dan lembutnya choipan membuat mulut saya terasa penuh dengan rasa gurih.
tidak bisa atau secara psikologis tidak sih bisa jadi anak itu harus berpikir dengan baik dan tidak harus berpikir dengan salah
Nah, setelah berjalannya waktu,
Bela diri, warisan nenek moyang kita.
Kita tentunya yang nomor satu perlindungannya.
Mbah Minto pun muncul berinteraksi dengan Ganjar melalui fitur live Instagram.
Perempuan yang tengah menumbuk dengan alu dari kayu dan lumpang batu.
Yang paling lo inget apa sih yang, aduh nih pelatih gue galak banget, ada gak?
Katarak umumnya terjadi pada kelompok usia paruh baya atau sekitar usia 40 tahunan.
Terus footworknya dia cari-cari sendiri nih yang kecil nih malah nih.
Pada hari ini ingin mengatakan bahwa besok itu seakan-akan ada saling lihat atau saling tunggu lebih dulu.
Jadi kan kalau misalnya kita apa namanya yang namanya stres-stres itu kan ini ya,
Tapi kalau ketemu lagi meeting bisnis, kita ngomongin golf.
Yang Kapolresnya sampai klarifikasi dua kali.
Di sini jauh lebih lembut rotinya karena dia memang dari milk bread.
Tapi kalau untuk diabetes, dok, untuk kadar gula tinggi
Masuk ke dalam permukaan bumi kita ini.
Tanpa ada tendensi apa pun di sini.
Sebab daerah Kya-Kya ini merupakan kawasan niaga yang aktif pada pagi hingga sore hari.
Kurang bersih saat membersihkan make up mata juga dapat menyebabkan penumpukan warna make up mata yang menghitam atau disebut tattooing.
Bahkan sudah ada pada zaman kerajaan-kerajaan luar negeri pada zaman dahulu.
Keunikan bangunan inilah yang menarik wisatawan berkunjung ke sini.
Karena kan kemarin kan harus fokus banget gitu.
Yaitu Saudari Aminiarti yang beralamat di Jalan Tambun Bungai, nomor 11, Palangkaraya.
Jadi kalau kau lihat itu, inilah areal kita yang sudah kita laporkan ke Bappenas, yang hitam ini.
Yang waktu itu adalah 2,6 juta.
Ah, dari kecil gimana maksudnya tuh?
Dia tahu rulesnya seperti apa, dia tahu peraturannya.
Sudah hidup dan tinggal di lingkungan yang heterogen.
Pasti ada dong rasa jenuh gitu dari
Karena itu sudah ada akreditasi.
Agar bisa mendapatkan kebahagiaan kembali.
Alat-alat yang sederhana, misalnya infus pump, itu sudah bisa bikin di luar negeri, di Indonesia.
Tapi di sini tuh konsekuensi logisnya berarti kamu harus membersihkannya kembali gitu.
Saya katakan ini copy paste daripada isi Undang-Undang Cipta Kerja yang sudah kami tolak ya sejak dari pembahasan sampai kemudian disahkan.
Tapi kalau gerakan yang paling suka gue lakuin tuh gue crossover.
Dan yang anjingnya sih netizen-netizen sih, netizen-netizen Instagram.
Kembali lagi ke aku sih nanyanya papa kan pasti.
Karena itu saya, Rian Ernest, akan tetap di jalur politik.
Negara yang lebih sejahtera.
Tapi bagaimana dengan pendukung 03 begitu?
Karena sebagian besar mata pencaharian warga Muara Gembong adalah petani tambak dan nelayan.
Kini muncul isu pelarangan sewa motor sampai dengan penertiban kasus turis asing berulah.
Ya toh, tidak murni dari penenun karena penenun tidak mempunyai jaringan.
Erik dan kawan-kawannya pun tidak sembarangan memilih motor yang akan digasak.
Bagian jari-jari kaki juga harus naik dan ini disebut nyelkenting.
Mungkin dari kacamata Mbak bisa disampaikan.
Kenapa kok mendorong abang jadi caleg?
Ini nggak bukan orang hanya nggak terdidik, tapi orang-orang kuliahan, orang intelek juga.
Kayak udah pasti juara tuh, udah pasti emas tuh.
Tak sedikit pula yang memilih cara alami dengan mengonsumsi aneka makanan yang dipercaya mampu membangkitkan gairah seksual atau biasa disebut makanan afrodisiak.
Warga negara Indonesia dibuktikan dengan EKTP.
There's a range of different ways they can use it and access that.
Terus saya minum dengan hijau, ya 1 jam hilang gitu.
Nah, ini untuk menanggapi apa yang disampaikan Pak Ruby.
Kemudian ada tambahan-tambahan dari pompa mobil.
Nah, ini pelatihan surfing dasar ya bersama instruktur kita hari ini, Kang Dani.

Sebelumnya, militer Israel menuding sejumlah rumah sakit.
Sehingga kami dapat menyediakan sumber-sumber informasi.
Ada 4 jenis kondisi tertentu yang boleh diurus paling lambat H-7.
Jadi merevisi farmakope sehingga dengan demikian ke depan Badan POM bisa melakukan pengawasan pada cemaran pada produknya.
Ini salah satu obrolan gue paling favorit nih, Cen.
Yang rasanya dijamin hautse.
Jadi cicilan utang itu adalah barang atau hal-hal yang harus kita bayar.
Masa inilah yang disebut dengan pacu tumbuh atau growth spurt.
Juga bisa diajak mengobrol tentang apa saja.
Bahwa saya akan terima memamerkan.
Ingin mendapatkan rumah yang aman, nyaman, dan luas, tapi tidak semuanya.
Waktunya habis. Saya berikan kesempatan untuk Pak Anies.
Mbak Bibi, saya ingin Anda jelaskan lagi ya, tadi audio kita tidak begitu baik ya.
Apa yang melatar belakangi Anda sehingga muncul ide untuk membuat rumah produksi batik Serasan ini, Pak Toto?
Selain parosmia, ada pula pantosmia, yaitu kondisi yang menyebabkan seseorang mencium bau yang tidak ada atau halusinasi penciuman.
And Prime Minister Netanyahu has committed to full transparency about how.
Staf Humas PMI Kabupaten Sukabumi Ariel Solehudin juga sempat menyebutkan.
Sebenarnya posisi Indonesia di mana saat ini?
Dalam pembangunan olahraga nasional perlu kolaborasi dari berbagai pihak.
Ada ventilasi udara yang merangkap lubang pelarian dan pengintaian tentara Jepang.
Menu ini dilengkapi dengan topping yang biasa dihidangkan pada nasi gila seperti telur ceplok, kerupuk, dan bawang goreng.
Baik itu depresif maupun sampai tingkat skizofren, itu semakin meningkat dari waktu ke waktu.
Ternyata sudah bagian Perpu berupa ternyata.
Kompi A ditugaskan untuk
Pecin mahal nggak dikurangi gitu.
Yang terkenal dengan rasa dan keharumannya.
Agar harapan itu bisa tercapai, tercipta.
Sementara mencit memiliki bobot 20-30 gram per ekor.
Perbedaan dari warna grey dan merah dan putih ini adalah memang special color dari Oma Bata, Mbak.
Dan tiba-tiba ketenangan pagi dipecah oleh tembakan beruntun.
Harganya yang terjangkau membuat serabi Cihapit digemari.
Kalau kita rujuk kepada dashboard kesiapan proses belajar mengajar yang dibuat oleh Kemdikbud dan Kemenag ya secara daring online.
Karena adanya kemudian statement dari Mas Anies, Mas Ganjar, dan kedua paslon gitu ya, itu soal bagaimana mereka bisa menerima dan menghormati putusan MK gitu.
Karena kan ini sesuai aturan masing-masing BUMN boleh punya dana pensiun sendiri.
Meski biasanya mengisi daya kendaraan di SPKLU KM 207, siang itu ia memilih lokasi lain, yaitu kantor UP3 Cirebon.
PT-PT terus bertahan meski harus bersaing dengan moda transportasi lain.
Selamat pagi Mas Yuda.
Sebagian warga lainnya juga melakukan aktivitas serupa.
Salahnya adalah daripada gagalnya dalam perencanaan.
Kamu gimana? Waktu sekolah saya suka lomba nyanyi. Waktu di kampung itu saya suka lomba-lomba dalam.
Ini merupakan peristiwa kedua dalam kurun waktu kurang dari setahun.
Artinya yang awalnya dia tidak tertarik kepada Anies yang dari K-popers gitu.
Sembari kita analisa juga ini masuk mana.

Kita bisa mengendalikan harga barang dan jasa.
Kemudian di dalam satu sisi bahwa ketika konten kreator melakukan verifikasi.
Kayaknya harusnya banyak banyak festival, banyak event yang akan berlangsung dari Q1 sampai Q3 sih.
Makanan dan minuman tersebut antara lain pasta, aneka saus, salad dressing,
Sampai mengancam masyarakat sekitar di situ. Gitu.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.
Jadi sudah tersistem sedemikian rupa sehingga memang tidak harus.
Itulah perempuan idaman mertua-mertua di Sumba.
Ayam geprek gitu, Mas.
Kodam karya Wit MS yang pertama kali diperkenalkan pada tahun 1969 dan masih banyak lagi.
And then we started training together.
Memang pembeliannya juga dibantu dengan pay later.
Makan malam tidak perlu dihindari.
Dewa ingin meneruskan jerih payah ayahnya yang kini sudah lanjut usia.
Jujur aja sih dibanding si Cade Cunningham itu.
Mematikan yang menyerang sistem saraf dan dapat menular.
Ginjal akut anak. Namun, obat ini ternyata tidak bisa digunakan untuk pasien yang kondisi ginjalnya sudah rusak.
Karena itu hal yang wajar saja.
Tapi cukup unjuk gigi nih.
Si paling support berapa gue ya? Ayo.

Yang kita juga belum tahu apa yang terjadi di sana.
Kalau brem dari Surakarta bentuknya bulat dengan warna putih.
Jadi sebenarnya pas pas kuliah itu aku kayak masih belum yakin mau ikut profesional atau enggak.
Be 2.5% or just over that 2.7%. Ms Savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna di balik tawaran pasar default itu.
Sementara pada hari Sabtu dan Minggu serta hari libur nasional,
Sehingga kami dapat membuktikannya ya Tuhan.
Harus taat pada setiap birokrasi negara.
Karena memang ketika kita ngomong politik dibanding platform-platform yang lain.
Ya, menodai ibadahnya itu. Bukan merusak hajinya, tapi menodai ibadah.
Otoritas Badan Penerbangan Amerika.
Jadi dua faktor tersebut yang paling berpengaruh, Mas.
As I said, people like Zomi were desperately trying to get food from the port and deliver it to starving people in Gaza.
Jadi dengan apps kayak gini tuh bisa ya.
Itu vaksinasinya ya ini ngambil di apa namanya di DKI.
Dan syaratnya dia harus kembali ke daerah untuk mengabdikan diri dalam pelayanan kesehatan.
Sistem yang akan mengatur tenaga mesin.
Yang kedua adalah endemis dapat melokalisir orang yang sakit begitu.
Just because once you start to work hard kan, and then you start to
Sekar Jagad, Paras Gempal, dan banyak lainnya.
Tanpa Sultan ya satunya mungkin.
Ketika pandemi, PT Kereta Komuter Indonesia belum melakukan peremajaan itu.
Dan juga Syaza, tadi kami berbincang dengan salah satu pedagang.
Jatuhnya pesawat Sriwijaya Air pada tahun 2021 lalu.
Dan juga Hatay seperti itu. Oke, tapi saya penasaran kalau berkumpul dengan warga negara Indonesia.
Suhu politik merangkak naik.
Tapi saya dari sendiri punya target juga. Ya target saya juara, tapi saya nggak mikirin.
Kalau ada alat yang melacak hacker ya semua hacker udah nggak ada, hilang gitu kan.
Kalau kereta kendalanya sedang ada kerusakan di perjalanan jalur kereta api.
Berbekal lampu, caping yang dikenakan, air mineral, serta ponsel dan radio, ia berangkat dari Jakarta sejak Sabtu malam.
Antrian ini untuk menikmati nasi buk khas Madura yang dijual oleh Butuni.
Kalau berbicara soal apa yang akan dilakukan tim Indonesia untuk melawan Jepang nanti.
Tapi yang harus dipunyai itu juga itulah confident untuk melakukan atau untuk melewati obstacle-obstacle yang ada.
Tapi supaya fair, saya rasa audit itu bukan audit internal.
Baik, terima kasih atas informasinya produser lapangan CNN.
So your average state high school will have a music.
Dan ini berpotensi terjadi pelonggaran di dalam protokol kesehatan.
Layanan tersebut adalah layanan hipnoterapi yang diberikan kepada pengendara yang mampir dan istirahat di pos pelayanan Kenanten.
Warga berharap pihak terkait segera turun tangan merelokasi monyet liar ini ke tempat yang lebih aman.
Sebelumnya belum berhijab, sekarang sudah berhijab.

Karena DKI ini bukan daerah terisolir.
Nah, tetapi bagi konsumen yang berhak, misalnya dia diberi kartu gitu ya.
Huruf tadi yang dibikin kecil itu sekarang sudah besar.
Oh, bukan, bukan. Kalau klub berbasis maksud gue gini.
Ada apa di Singkawang?
Yang justru kenyataan yang ada terus mengalami penurunan konsumsi pangan-pangan lokal di masyarakat kita.
Terakhir-terakhir ada di YouTube-nya Basket Daily Dose mulu nih ya Chen ya.
The Standing Stone dikenal sebagai monumen di Arab Saudi.
Tapi kita harapkan sebelum selesai 2024 nanti seluruh kabupaten, 514 kabupaten bisa punya alat cath lab.
untuk umur kokos sekarang kan dua puluh sembilan masih dibilang gol di indonesia kan
Kurang tahu orang Indonesia lain.
Ya kalau saya boleh jujur ya, objektif mengatakan gitu.
Para pedagang pun bisa mulai bersantai.
Dengan jemputan yang harus dijemput.
Sering dapat kesempatan pasangan sama Cibutet nggak kalau latihan biasa?
Dan juga ada sisa-sisa kotoran.
Ada beberapa guru yang ini. Ah iya itu keterima kan negeri ini dari jalur undangan.
Ya gara-gara perang Rusia itu mereka nggak sepakat soal perang itu.
Sehingga kemudian karakter karakter toksik yang barangkali saling menikung di masing masing pihak.
Ini juga kaitannya dengan
Kompensasi kan gaji itu yang paling penting gitu ya.
Inilah hebatnya perencana pembangunan kita.
Karena penyidik masih melakukan tracing aset.
Politik kepentingan masyarakat banyak, kepentingan para pencari kerja.
Katanya mobilnya baru dipakai untuk menjemput saksi.
That bigger goal is to be able to play basketball in university.
Gunakan pasir yang memang diperuntukkan untuk menyangrai dan tidak mudah pecah menjadi debu.
Kita bicara sama Menkes, Dinkes saya.
Mas Jose paham masih banyaknya pandangan negatif terkait ritual yang dilakoninya.
Sebenarnya kan Undang-Undang Cipta Kerja ini kan sangatlah positif bagi ekonomi kita.
Nah, terus kemudian ternyata netizen yang merespon.
Becak motor diyakini lahir dari pesatnya perkembangan transportasi.
Terus keterdekatan ini sih yang sebenarnya kita.
Saat ini Anda dapat langsung menghubungi narasumber kita.
Dan mudah-mudahan logika ini akan diperkuat lagi dengan pemanggilan DKPP dan lain sebagainya.
Lambungnya itu bisa terjadi misalnya karena GERD atau penyakit reflux ya, atau bisa juga karena infeksi.
Menurutnya saat ini pedagang ikan di Pasar Pabean banyak pendatang dari usia muda.
Apakah keluarga juga ikut bantuin untuk ngebangunin sahur?
Atau kita harus cari tempat pengisian baterai.
Nah, ini horizontal.
Dan diperkirakan selesai dalam waktu 40 tahun.
Ya, permintaan Tuhan di sini.
Kita udah tahu akan terjadi kelangkaan pasokan beras.
Meskipun mereka di level 3, tapi mereka menunda PTM terbatas.
Sehingga kalau misalnya satu rangkaian itu ada 10 kereta ya Mas ya, itu 16 miliar katakanlah begitu.
Ditambahkan lagi tes psikotes. Karena.
Itu karena lo bisa memberi dampak sama gue secara personal.
Kepedasan harga cabai di seluruh Indonesia.
Sheikh adalah kapal yang
Dengan metode semua pembayaran.
Den, enak banget main bola ya.
Karena gue suka basket ya udah gue basket terus gitu.
Tapi alhamdulillah sekarang sudah jadi tempat ini pembuatan sandal.
Benar, karena fokusnya yang diharapkan oleh masyarakat ini bukan hanya mengejar.
Saya pernah itu untuk urusan wasit.
Bokap gue juga kayak ngerasa, iya kayaknya dia suka deh gitu.
Di pulau ini, pengunjung bisa menikmati keindahan Candi Cangkuang sambil berziarah ke makam Arif Muhammad.
Saya ini mau jadi pelapor, bukan mau jadi saksi.
Jadi kalau dia dipanaskan, sudah jelas si glukosa fruktosa itu mengalami penurunan kualitas.
Disiapkan melimpah hingga 100 ekor setiap harinya. Menurut pemilik warung bubur ayam, Agus, rasa gurihnya
Tentu salah satu poin penting yang ingin disampaikan oleh Presiden adalah bagaimana menguatkan statement yang sudah disampaikan olehnya pada Hari Santri.
Masak apa sih weekend-weekend ini? Tenang aja, kita punya tipsnya untuk Anda. Kita bakalan
Bom, terus yang di Kuningan itu juga.
Dengarkan di Apple Podcast.
Karena mereka itu ketika menghadapi masyarakat mau periksa,
Sate ini umumnya berbumbu rendang dengan bahan baku.
Nah, pembawaannya memang komposisi antara Pak Anies sama Cak Imin.
Hal ini ditandai dengan mendengkur dan tetap akan merasa
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Jadi masih hangat ketika disajikan.
Dan tata laksana komorbid dilaksanakan dengan baik, ini akan bisa respons dengan baik.
Ataupun mencit yang ini sebagian besar adalah indukan atau yang perempuannya.
Extremely on point, both they're native, of course, all seafood is native.
Nampaknya lamban penindakan dari pihak kepolisian.
Lalu di 2021 itu Inka ya sudah melakukan negosiasi.
Tim menurut lu di squad yang sekarang.
Kalau perang darat full force.
Bisa ada upset dari tim yang nggak disangka gitu kan.
Perekonomian Indonesia 2023 tumbuh sebesar 5,05%.
Karena kan saya kurangnya di tembakan luar kan, luar 3.
Di seluruh provinsi, 37 provinsi harus bisa melakukan kateterisasi.
Allies understand the urgency and therefore welcome also the announcements I just listed from several allies.
Dalam hal ini bagaimana Anda melihat organisasi TNI melakukan pengawasan dan pembinaan anggota?
Dan berikutnya Wahyu 14 ayat 12.
Jadi selain harus dibersihkan secara berkala supaya airnya bisa ngalir.
Itu dengan judul filmnya Arohuai.
kenapa mereka menyerang komunitas palestina di haifa
Ini jelas mereka tujuannya adalah berlibur.
Sebenarnya kita langsung ini nih, Bu.
Di tenggorokan ada kayak gatal-gatal gitu, soalnya kan minyaknya banyak.
Ya lihat-lihat basket kan dulu.
Jadi, jika saya ingin menghancurkan kerajaan Allah,
Untuk bertemu keluarga di Hari Raya Idul Fitri.
Sehingga debatnya memang perlu diformat lebih baik lagi, ada rambu-rambu, sehingga hidup.
Pak Arief, lalu kita bicara mengenai produksi.
Ayat yang dimaksud adalah surat Hud ayat 7 yang berbunyi.
Ya udah saya bikin jadi Pras waktu SMA 3 itu kan dia udah di sini.
Kemudian ruas tol Cipali ke arah Kalikangkung.
Memang ada segelintir mungkin mau diusulin nih.
Jadi jangan sampai ini kita coba hilangkan itu. Iya.
Dan dokter umum di Doherty Institute dan di Rumah Sakit Royal Melbourne mengatakan.
Nah, kalau Ko Rony Gunawan itu dia role modelnya saya itu.
Kalau gue kan balapan gue go-kart formula kan di pedok.
Seluruh umat Islam Indonesia dapat menjalankan ibadah puasa Ramadan secara bersama-sama.
Padahal di sisi lain kalau yang tambahan itu kan murah.
Orang semua apa namanya yang mendukung banyak.
Kedua, Saudara AS, Ketua Tim Pemeriksa pada Direktorat Pemeriksaan dan Penagihan pada Direktorat Jenderal Pajak.
Apalagi sejumlah event besar sepak bola akan digelar di stadion yang juga dipakai pada gelaran Asian Games tahun 2018 lalu.
Nah, pas tahun 2018 itu gue punya kamera sendiri, gue beli Sony A6000.
Nah, apakah pergerakan ini berhubungan begitu?
Yang kedua, Sri Mulyani di beberapa link media saya baca membenarkan secara ekonomi bahwa inflasi di volatile food, makanan berfluktuasi, makanan pokok itu 6,5.
Semakin dimurnikan, semakin pharmaceutical grade, tentunya beda dengan
Menurut Andre, ada desain informasi yang salah diterima masyarakat.
Kain tenun yang terkenal karena unsur-unsur alaminya.
Dari awal harusnya saya berpikir tadinya ketua umum PSSI.
Tidak diikuti dengan bakal calon wakil presiden.
Marilah yang mau, marilah yang mau, kabar selamat ini berilah orang tahu. Allah Bapa kita kan jemput.
Jadi bulan depan kita mungkin fokusnya lebih kepada pagu indikatif dan program-program prioritas.
Pedagang roti anget. Salah satu UMKM yang sudah merasakan manisnya rupiah dari bisnis roti anget.
Satu rangkaian KRL bekas itu belum bisa membeli satu set kereta, satu kereta saja untuk KRL baru.
Jadi ya simpelnya, kalau bukan cuman kepala lo yang kayak harus dilindungi.
Serta wilayah rawan longsor yaitu di jalur lintas tengah dan lintas barat.
COVID, akhirnya saya juga kena dampak.
Ia menekankan pentingnya menyiapkan bumbu pelengkap untuk meningkatkan pengalaman.
Sehingga untuk menjaga supaya tidak berebut beras.
Abah hanya berharap agar kelak ia dapat kembali sehat dan bekerja seperti sedia.
Mungkin mudah-mudahan sih ada.
Memang kondisinya seperti tersebut.
Dengan memancing hanya dari pinggir pantai.
David Hay, berkat coaching staffnya juga.
Hunt and Carve Peace Award di tahun 2011.
Kemudian yang kedua, pemerintah tidak berhasil mendorong orang beralih ke transportasi publik dalam jumlah besar.
Nah, ini yang sebetulnya kita larang.
Ini tolong diupayakan bekerja sama dengan pemerintah daerah atau di badan pangan.
Seperti yang sudah kita lakukan 3-4 bulan lalu.
Sekarang daun ini sudah 2 malam lalu siap untuk diproses warna biru.
In the supermarket. But over time,
Atau panitia pemilihan kecamatan, atau datang langsung ke KPU Kabupaten Kota.
Begitu artinya kan pluralismenya cukup kental di sana di Copenhagen. Bagaimana sih?
Jadi bisa menyelesaikan satu sehingga tidak semua yang kemarin.
Pungli ini saya pikir harus dibuka.
SMA 2. Nah, oke lah kalau Dua bagus.
Dan direbus 12 jam. Gak heran kan kalau anak kecil aja suka. Enak banget.
Awalnya followersnya nggak lama nyampe 1000 tuh.
Wajar di tingkat petani, wajar di tingkat penggilingan, dan wajar sampai dengan konsumen.
Basket juga gue nggak bisa-bisa banget lah.
Arti nama basketball di Lidos itu apa?
Nah, boleh tahu sudah berapa lama di sana, Mbak?
Cuman masalahnya ada di berbagai pilihan tuh ada konsekuensinya. Untuk yang menjelang atau setelah sahur.
Kita juga sudah mengupgrade infrastruktur IT kita, juga kita menggunakan dynamic message sign sudah.
Aduh, kita lagi membuat beberapa proyek yang ada di Sydney.
Apalagi sisi East sama West nih kita lihat di Christmas nanti bakal menarik banget nih.
Jadi kita termasuk yang mendorong itu masuk.
Jadi waktu Formula E 2 tahun lalu, itu Girls on Track itu habis itu ada lagi tahun lalu waktu Formula E.
Atau yang memang mereka coba-coba gitu.
Enggak, itu tuh di ban sama pemerintah sekolahnya.
Juga pengembangan kepada para pelakunya ya Pak Gatot ya, tersangkanya.
Kemudian bagaimana harga pupuk yang sudah naik 3, 4, 5, 6 kali.
245 adalah yang merupakan transmisi yang terjadi secara lokal.
Diprediksi gitu ya mencapai 710 juta ton.
Jadi benar-benar harus dibagi-bagi dengan cara yang kita nggak boleh mengganggu latihan kita juga gitu kan.
Merubah sebenarnya sistem atau model pembangunan kita yang tadi.
Ngukur dimensinya ini nih untuk memudahkan ketika nanti pengemasan di pusatnya ya Bang ya, di Jakarta Gudang.
Bahwa si korban pun pulih dari situasi siklus trauma bondingnya tadi.

Tentu dari sisi penugasan dari pemerintah dalam kerangka untuk pembangunan infrastruktur ya.
Terhambat gitu karena nanti ketika dipraktekkan.
Jika saja ada pertanyaan tentang pelajaran Suara Nubuatan.
Mohtar Maulana yang menghabiskan satu bulan penuh masa Ramadan di Bogor, Jawa Barat.
Saya melihatnya dari waktu tempuh aja lah.
Fasilitas yang harus mutlak dimiliki oleh sebuah puskesmas.
Itu kami mendesain motifnya itu kami tidak sembarangan.
Ada pula fosil Ichthyosaurus dan fosil binatang lain.
Sebelumnya, peristiwa getok harga pernah terjadi pada 2017.
Titik-titik atau hotspot itu saat ini yang titik kebakaran itu sudah ditanggulangi, bahkan terus melakukan pemadaman.
Untuk itu, masyarakat harus waspada dalam membeli perangkat elektronik.
Di Pati, selain bertani, sedulur Sikep berternak kambing dan sapi.
Nah, itu makanya menurut saya ini semua omon-omon.
Katarak bisa terjadi pada bayi dalam kandungan yang disebabkan infeksi rubella saat ibu hamil.
Pertama, enggak, gue percaya apa pun yang lo lakuin, itu lo harus punya chemistry.
Selama mudik Lebaran 2024 ini.
Jika memilih gorengan sebagai hidangan untuk berbuka.
Karena kenapa? Cara-cara dia menyampaikan itu tidak kemudian tersurat seperti banyak orang gitu kan.
Cuma memang sampai saat ini sih
Walau bangunan di dusun ini tidak berarsitektur Bali seperti pada umumnya, warga dusun berkomunikasi sehari-hari menggunakan bahasa daerah Bali.
Islam Indonesia lah, Anies sama.
Oke, baiklah Bu Nadia.
Selaput ini digunakan sugar glider untuk melompat dengan jarak yang bisa mencapai 50 meter.
Kasus alat swab test ini disidik, tapi di sisi lain udah sekitar ada 9.000 orang yang menggunakan swab test bekas, Bu.
Bahan-bahan makanan, tetapi untuk masakan jadi ini sangat susah dan terbatas ya untuk memesan dari luar.
Kalau memang sudah mempunyai tekanan darah tinggi,
Dan bahkan dapat mengalami perbaikan gejala pada saat melakukan puasa.
Perubahannya tidak dapat digeneralisir. Perlu ada penelitian dan observasi lebih lanjut untuk
Kehadiran musik dalam film memang sering terabaikan.
Yang masih memperlakukan pembelajaran jarak jauh.
Pada dasarnya hewan apa pun itu merupakan makhluk yang memiliki hak untuk hidup selayaknya.
Ini masih sangat terbatas, tapi setidaknya bagi lansia ini harus diberikan semacam pemahaman kepada mereka bahwa.
Nggak sia-sia lah, maksudnya perjuangan kita.
Nah, tahu nggak Pak, kalau landak mini ini bisa berenang?
Artinya itu agen-agen bisa melakukan.
Berlokasi di Jalan Diponegoro atau sekitar 200 meter dari Gedung Sate.
Pernah juga sama Yana Sizikova.
Kita bisa lihat CCTV-nya, bisa lihat kegiatan-kegiatan di mana pemakai jalan itu berada.
Sampai kok sampai salah begini, sampai harus nanya-nanya.
Misalnya penjepit yang tidak bergerigi, khususnya saat evakuasi ular.
Ditambahkannya, tidak ada data yang tersedia untuk memeriksa.
Hingga tertarik untuk mencoba.
Jadi kalau ada konflik, biasa konflik.

Di selatan Ukraina yang.
Solusinya selalu kreatif, penggunaan board games gitu. Nah,
Petugas menduga ada sindikat yang sengaja membuat dan menjual KTP Indonesia kepada warga asing dengan harga mahal.
Dalam penelitian, yang mereka sudah melakukan medical apa namanya.
Masyarakat bisa mengunjungi loket-loket di kantor cabang perbankan.
Untuk gabah kering panen dipatok Rp5.000 di tingkat petani.
Di Depok, di UI.
Kalau mau pergi gitu cuma ada mobil manual kayak misalnya ada Evo-nya dia atau Mitsubishi-nya dia.
Kalau ditanya suka sih kayaknya nggak ada yang nggak suka sama minuman manis ya.
Ya, Pak, ini kita bisa langsung masuk ke dalam atau gimana?
Ada 73,8% Yahudi.
Kawasan Senen menyimpan banyak kisah.
Jadi tidak terlalu merayakan bulan Ramadan.
Selanjutnya Mas Refli, sebelum tanya jawab. Iya.
Limonta gitu. Limontanya dari
Kemudian kinerja rugi PMN dibatalkan.
Jadi jangan takut ya untuk cewek-cewek yang mau terjun di dunia otomotif atau balap. Iya,

Darmawati Acu mengaku ada empat agama yang dianut anggota keluarganya.
Awal tahun berikutnya pemerintah Sudan jatuh.
Dari foto-fotoin orang-orang yang nonton ya.
Mohon betul-betul diperhatikan.
Sehingga kemudian harus ada yang disebut dengan sentuhan daya ikat kuat.
Maka pemerintah harus membantu melakukan distribusi.
Setelah selesai dicetak, cobek akan diangin-anginkan selama beberapa hari.
Eh, Tan, berarti lu pas lagi ke 34 itu kan kalau setau gue ya, 34 itu basketnya kan gak terlalu inilah ya, gak terlalu hype lah ya.
Tapi memang kita lihat dulu perkembangannya.
Namun umat Muslim yang ada di Kabupaten Karangasem didominasi justru dari Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Percobaan pertama menggunakan jala.
Hanya untuk menyampaikan dengan cara yang lebih mudah.
Jadi teksturnya tuh bukan kental seperti ketoprak, tapi lebih cair untuk kuahnya ya.
And putting them into short-term letting. So, look, I think.
Harga hari ini juga hampir 100% nilai barang kirimannya dari luar negeri tersebut bernilai di bawah 75 US dollar.
Dan udah pernah ngomong juga gak akan pernah balik ke.
Tadi kita lihat waktu tagging itu mereka sangat ini ya, very skilled gitu dan paham sekali sepertinya mengenai apa yang mereka lakukan.
Dalam satu kandang ada satu jantan dan 4 hingga 6 betina.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Khususnya di antara para pengungsi dan migran.
Pada bagian mekanikal, bukan pada sistem.
Juga ya teman-teman buat Dede juga bisa.
Bola tuh dialip sama Acel ke Andre Tiara.
Mengingat bahwa begitu tingginya hasil analisa yang kami dapatkan pada produk-produk yang TMS.
Kami sudah rapat sekitar 2 minggu yang lalu untuk memutuskan HPP yang baru.
Proses menggoreng ikan beong ada tekniknya agar matangnya bersamaan.
Selain sesar Baribis, tercatat ada 5 sesar aktif lainnya di Jawa Barat.
Menyusuri selatan terus sampai Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Untuk menyambung hidup, Taswen menanam sayur di lahan sawah yang gagal panen.
Selamat sore, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi kalau dia udah bawa bola udah kayaknya udah apa kacamata kuda lah kalau saya bilang gitu.
Namun tetap akan ada petugas yang berada di dalam kereta.
Lokasi ini sering diserbu wisatawan untuk membeli produk kuliner yang terinspirasi dari kue bulan asli Cina.
Jadi mereka juga tidak ikut ngopi dan sebagainya.
Sejumlah pentolan Partai Solidaritas Indonesia (PSI) memutuskan mengundurkan diri dari partai sepanjang tahun ini.
Di NASA itu ada namanya memory foam.
Dinilai sebagai tali pengikat hubungan silaturahmi.
Karena kalau kita lihat NTP, nilai tukar petani.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Karena pada waktu itu tuh ya gue basket juga.
Kalau yang suka kuliner mungkin bisa buka kulkasnya.
Menjaga keseimbangan juga sangat dibutuhkan saat diving di lokasi ini.
Iblis membenci kebenaran hari Sabat.
Ada nama baru dalam surga bagiku.
Kalau kita akumulasi selama 24 jam, beberapa letusan, kegempaan.
Pasti ada pada suatu saatnya lah.
Awal musim hujan maupun masa peralihan atau masa pancaroba itu.
Seperti misalnya masih berada di Jakarta karena kebijakan pembatasan wilayah yang dilakukan.
Sekarang udah tahu mereka program sama, latihan sama, posturnya beda, makannya beda.
Dan terakhir adalah keamanan pada manusia tapi di dalam jumlah yang lebih besar.
Fili merupakan penderita miopia, sehingga untuk beraktivitas ia harus menggunakan kacamata minus sebagai alat bantu.
Biasanya hewan-hewan ini dititipkan selama 2 sampai 3 hari.
And it has happened in other countries like the UK where
Nggak pernah jadi shootnya gitu.
Dan ini akan menjadi semacam treasure ya, atau kekayaan yang lebih lagi.
PTM terbatas ini ya sebenarnya bisa dilakukan di 63 sekolah.
Oke, kalau kita berbicara idealnya,
Untuk menyalurkan LPG 3 kilo tadi ke sasaran yang sudah ditetapkan tadi.
Does to allow 60-day prescriptions, which will give 60 days.
Itu bisa menyimpan karbon ya.
Cash, even if they're not using it, they
Uskup di Nottingham menyampaikan surat terbuka.
Ya soalnya Chen kalau misalnya ngomongin basket sekarang kan udah ngeliat lah Lukas kemarin di pick up games juga udah di Rocky kan.
Mau keluar dia belum sehat.
Alhamdulillah musim panen ini teman-teman di Pasar Induk Beras Cipinang.
Apalagi sambil menyeruput teh tarik khas warkop ini.
Oke, apakah Anda melihat ada supporter yang agak sulit diatur?
Akhirnya ia bisa bergabung di komunitas dan tampil di pentas teater musikal.
Damai bagai hujan yang jatuh.
Di Jakarta, Westlife akan menyapa fans lewat konser The Wild Dreams Tour di Stadion Madya Gelora Bung Karno pada 11 Februari 2021.
Ada yang di Jawa Barat pakainya toge gitu.
Ruang terbuka di kursi penumpang membuat posisi Anda lebih berisiko menjadi incaran pelaku kejahatan.
Paling digunakan untuk acara ritual adat. Tapi.
Ini kan tentu perlu kita awasi ataupun kita waspadai seperti kemudian hari-hari yang lain.
Kalau anak-anak yang di SMK Bakti itu banyaknya dari sekolah yang sama gak kok di SMP nya atau gimana tuh kok? Kayaknya enggak.
Iya, jadi kan memang, turnya kan dari Januari sampai Oktober.
Apabila memang Cipularang terjadi.
Kalau selagi kandang masih kering, walaupun musim hujan kandang nggak bagus, itu ya masih bisa melor 50%.
Baik Pak Alex, tadi kita sudah lihat ya ada aturan-aturan yang sudah dibuat sebetulnya oleh pemerintah.
Maksud saya seperti tadi disebut ya.
Sama mungkin ada sejarah-sejarah yang bisa kita tahu untuk membanggakan.
Terus dihubungkan dengan logika yang bersangkutan berasal dari kesatuan Brimob seolah-olah itu tidak mungkin.
Dan sekali lagi mengingatkan capres untuk menghindari.
FDR merekam atau Flight Data Recorder merekam 370 parameter selama 27 jam penerbangan.
Pas bilangnya minggu depan gue dipasangin sama Ciputat, Mas.
Apalagi sambil nonton video calling atau sejenisnya, lalu sambil dicolok.
Nah, pemahaman ini juga penting karena sebagian besar kan kita banyak menemukan juga pada masyarakat Indonesia.
Karena sudah disiapkan dari Bu Menteri Keuangan berapa?
Kedai yang berdiri sejak 2016 ini berkomitmen pada campuran buah-buahan segar berkualitas saja.
Saling ngerti satu sama lain. Nah, akhirnya dari situ kita, oh iya juga ya. Akhirnya Cibutet kurang apa aku.
The lesson from this summer really is that things are becoming more chaotic and
Kalau resiko kesehatannya nggak tahu sih, Mbak.
Lalu tuh awal awal pas.
Protein hewani seperti produk susu, telur, daging merah, dan daging putih mengandung 9 asam amino esensial yang lengkap.
Yohanes 15 ayat 10 menuliskan, "Aku menuruti
Edisi hadiah yang dikeluarkan Antam.
Pasalnya, TikTokers asal Bekasi tersebut mengunggah video aksi meneriaki pengemudi ojek online sebagai begal.
Ada di dalam sistem farmakovigilan.
Riweuh nya, riweuh. Riweuh, jadi suka riweuh.
Selasa pagi, Mukhlisin datang ke Puskesmas Kebon Sirih, Jakarta Pusat.
Apakah mampu atau tidak mampu ini menolak penerbitan Perpu Cipta Kerja?
Nah, ini dia nasi goreng seafood ala Chef Santo. Enak banget wanginya walaupun pakai masker aja kecium ya.
Berarti di mata brand-brand itu ide gue oke.
Tetapi penghibur, yaitu Roh Kudus, yang akan diutus oleh Bapa dalam namaku.
Unit ini yang seharusnya diberdayakan gitu.

Atau misalkan diperiksa hamil juga mereka nggak mau sebetulnya kalau mereka nggak kenal.
Mengenai batu bara, sumber energi.
Biasanya mereka nanti kalau pas Lebaran mereka ke KBRI Denmark, jadi ke KBRI di Copenhagen.
Proses pembelajaran yang hybrid blended learning.
Apakah huruf A, B, atau
Pak, manis, Pak.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.
Oh, masih belum ya? Ya, belum.
Kapolres Metro Jakarta Pusat menyebutkan bahwa terduga pelaku meninggal dunia.
Kelas 9. I was watching a Division.
Ini bagaimana sih Prof akurasinya? Apakah memang benar-benar sebanding Prof dengan PCR swab?
Hal yang sama juga dilakukan oleh Desi.
Itu kan salah satu tokoh yang penting, bukan?
Pandangan Allah tentang pernikahan adalah ikatan kepercayaan dan kemurnian.
Seperti sungai yang mengalir.
Ia membawa pulang hadiah 125 ribu US dollar atau sekitar 1,7 miliar rupiah.
Meskipun pada kenyataannya tak semua turis asing berulah, namun dampaknya membuat banyak pihak resah.
Dan bobot telur asin yang di atas rata-rata.
Agustus 2022, Nadira dinyatakan meninggal dunia pada pukul 7 pagi.
Terlebih dengan adanya larangan melintas di jalan protokol.
Sedangkan kalau memang itu akan kita gunakan sendiri.
Dan 1,12 juta ton atau lebih dari 46% di antaranya diproduksi di Provinsi Jawa Timur.
Dua sekolahnya, dua-duanya emang kecil.
Jadi ada faktor biologisnya, ekologisnya juga.
Sementara satu lembar kain batik tulis dijual dengan harga Rp550.000.
Tentang BAP tambahan tentang yang free kick itu.
Soalnya yang biasanya anak-anak buat harian itu sekarang pakai racing.
Jauh lebih tegas di konflik.
Ya nggak apa-apa lah, kan bagi-bagi kan Rocky yang pro handles.
Bedah besar itu misalnya ada tumor.
Ada kampung Jawa, ya kan, Babakan Surabaya, itu kan nama-nama itu kan.
Dengan kategori age dan yang tertua ya, jadi dari umur 70 tahun ke atas.
Roscoe ini adalah kepingan yang paling dibutuhin sebenarnya.
Gitu ya, yang diwacanakan saat ini gitu.
Kemudian El Cundai dan sebagainya gitu.
Kami harapkan lagu ini bisa menambah kehangatan di ruang dengar Anda.
Dokter spesialis mata RSCM Kirana Umar Mardianto menyebut,
Negara ambil alih biaya itu.
Itu dua orang yang luar biasa buat saya itu. Keren dia.
Per hari ini pun kami tadi berkomunikasi mencari satu.
Kan sayang juga. Iya, itu salah satunya. Berarti emang masuk kampus yang.
Siapa yang akan menjaga ini?
Dan kadang-kadang juga dia kayak out of nowhere kayak.
Lahan tebu yang dipanen pagi ini tidak terlalu luas, hanya sekitar setengah hektar saja.
Pupuknya dijaga, bibitnya bagaimana, bagaimana sirkulasi airnya, dan seterusnya.
Aman, aman. Udah. Masih ada nggak, Pak, tawanan?
Dalam pola ujian praktik yang baru ini, hanya ada satu jalur dengan panjang 100 meter dan lebar 2 meter yang berisi ujian putar balik, huruf S, titik pengereman, dan keseimbangan.
Angpau biasanya diberikan dari anggota keluarga yang lebih tua.
Menurut dosen program studi Ilmu Ekonomi Universitas Pasundan, Acuviarta Kartabi,
Kan biasanya adanya di Priuk ya, sini di daerah Jalan Baru, kita mau beli apa, misalkan kayak gitu.
Dan justru membahayakan produk UMKM sendiri, Pak.
Tantangan, pergulatan ya harus dijalani, harus dihadapi.
Dan dia adalah seorang Kristen.
Kalau memang seorang wanita bahkan dia sudah menopause pun,
Dulu kan cari uang gampang ya.
Sebenarnya goals yang pertama itu tadi mau dapat emas kan.
Rupiah juga melemah dari data Refinitiv.
Jadi WHO mengingatkan negara-negara bahwa di Saudi Arabia saat ini sedang diduga terjadi potensi outbreak MERS.
Kita akan kembali usai jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Bagaimana? Ada yang tertarik mencoba menjadi abdi dalem seperti saya?
Dan biasanya kepanikan ini terjadi nomor satu kalau misalnya kita bergantung sama barang impor. Ya.

Ya, inilah curhatan Bang Jo kalau mengingat kondisi David Ozora kini. Meski vonis sudah
Kan tadi udah sempat disebut Dian, terus ada.
Tiga kali dalam Alkitab, raja-raja duniawi, yaitu Herodes, Ahasveros, dan Darius.
Inbreeding atau perkawinan sedara biasanya dihindari oleh para peternak.
Ada di Instagram, ada di Facebook.
Ya, sama seperti pangeran sama putri.
Dila ini bisa dibilang bintang tenis Indonesia saat ini ya.
Seharusnya jauh terjadi sebelum acara itu ada.
Jangan ditiru. Berhentilah ngerokok.
Senang untuk boleh kembali bersama dengan Anda para pendengar, saya yang bertugas Ayura.
Namun vaksinasi masih terkendala.
Lalu tidak cuti, tetapi ke mana warawiri.
Yang telah kami sediakan bagi Anda sekeluarga.
Setelah diungkep, daging malon siap untuk digoreng atau dibakar.
Dan banyak sekali yang berminat dan banyak sekali sekarang dokter.
Kan dari venue sampai ke GOR itu kan jalan.
Mungkin dia kurang berpengalaman.
Apa yang akan Anda lakukan ke depannya, Syekh, terkait dengan
Selamat sore, Ferdi. Selamat sore semua.
Anda juga dapat menghubungi kami melalui telepon atau SMS di nomor
Dulu kayak mungkin bangun pagi gitu disuruh nembak-nembak di sini, nembak-nembak.
Mas Safir, tadi ada mengatakan sejauh kita tidak terlalu bergantung terhadap barang lokal.
Melihat teman-teman yang muslim menjalankan ibadah puasa begitu. Kalau.
Dari pihak museumnya juga pesan Joyoboyo sama Erlangga banyak banget.
Artinya BUMN-nya disiapkan untuk menjadi off-taker, ya, sambil juga dipersiapkan untuk cadangan pangan pemerintah.
Karena kalau kita lihat dalam beberapa tahun terakhir ini.
Sudah dilakukan tanpa anestesi.
Dari tahun 45 sudah ada, Mas.
Ternyata juga melakukan apa yang diistilahkan sebagai victim profiling.
Lumayan buat bantu-bantu rebound gitu. Gitu.
Karena untuk gift series itu memang animo masyarakat terbesar di antara 0,5 sampai dengan 1 gram ya.
Kemudian memberikan kesempatan kepada saya dan teman-teman gitu ya.
Di dalam hati kecilnya Owi nih.
Wah, itu gue sebel banget sih.
Banjir yang ada ini juga diakibatkan aliran sungai.
Sepeda tersebut tidak layak digunakan di jalan raya.
Beberapa tahun terakhir kan Gunung Merapi ini kan memang menunjukkan aktivitasnya ya. Itu.
Gue pertamanya taunya dari si Amazing, Jimmy.
Keharmonisan itu juga pun tampak begitu sederhana.
Setelah itu nira tebu akan dialirkan ke wadah penyusutan.
Sehingga mereka akan mencoba untuk menggeret putusan maksimal ini turun.
Yang berusia 15 tahun pada 2000.
Apakah itu artinya harapan para supporter ini jauh lebih tinggi?
Tapi berlebihan atau maksimalis ini juga tetap harus ada keseimbangan gitu.
Karena banyak yang bisa menjadi sumber.
Ya, ya sebenarnya semuanya inilah.
Indonesia mencadangkan 2024 itu 10
Merem atau gimana, begitu masuk di Jor maupun Tomang.
Kenapa sampai harus ditutup dengan pinjaman berikutnya untuk membayarkan utang yang sudah ada?
Sedangkan untuk saudara Ika, ini juga sudah dilakukan penyitaan.
Berarti itu udah tes mental ya?
Jadi kalau kita punya income katakan 5 juta per bulan, minimal 10% 500 ribu untuk tabungan dan investasi itu minimal.
Semakin nggak mau di kayak dibilang anak emas gitu kan.
Warga di kaki Gunung Semeru diminta untuk tetap waspada.
Nah ini kan yang jelas ada TKP-nya itu rumah gitu loh.
Maka gas 3 kilo itu tidak hanya subsidi kontennya yang tinggi gitu ya.
Langsung saja saya seruput.
Dengan penerbitan Perpu Ciptaker ini apakah semakin menunjukkan bahwa pemerintah lebih pro kepentingan pengusaha?
Selain itu, sebanyak 600 personel gabungan TNI Polri telah disiagakan di seluruh stasiun Daop 1.
Is accelerate a coordinated supply response.
Ada pula yang memilih cara modern menggunakan roof box sehingga terlihat lebih rapi dan juga kokoh.
Kalau mie-nya sendiri itu kita produksi sendiri dengan cara yang masih manual.
Jalannya pun berkontur dan ada bangunan yang naik turun.
Then you go to school and this and that. And so.
Pihak sekolah mengaku sudah melihat potensi Rizky Nabila sejak kelas 1 SMA.
Setelah semuanya tercampur, waktunya memberi makan 1.000 lebih indukan dan anakan tikus.
Maka kita bisa bayangkan bahwa pelaku atau para pelaku sesungguhnya memang sudah punya kalkulasi terhadap pemilihan tempat.
Saat ini petugas tampak melakukan pelurusan atau penyatuan kembali beberapa batang rel yang sempat tergoncang.
Housing system over the last 30, 40.
Saya tertarik ini dengan orang itu kalau spending berobat ke luar negeri itu bisa sama dan jumlahnya.
Gatel banget pala kayaknya kalau udah headband tuh. Iya. Iya.
Kita juga pertama harus cari sponsor.
Adanya pengguliran hak angket itu ya, menghadapi itu dengan mendorong angket pemilu dari pileg begitu ya Mas Viva?
Pendapatan kita dari situ, Bos.
Membersihkan make up mata seperti maskara atau eyeliner sampai benar-benar bersih.
Diinginkan yang kemudian disumbangkan ke.
Nah, itu alasan satunya juga sih.
Ya, jadi hedonic treadmill ini kan adalah suatu istilah yang kira-kira kita tuh udah dapat sesuatu.
Ketika sahur di sana mungkin, ya ketika sahur di sini di Indonesia mungkin masih tengah hari gitu ya.
Pembeli tak hanya datang dari ibu kota, bahkan dari Bekasi hingga Depok.
Setelah kurang lebih setengah jam, kerupuk mie kuning sudah matang.
penguncian wilayah atau lockdown di sejumlah lokasi di ibu kota beijing
Proses pembuatannya cukup mudah.
Kemudian juga ada kendaraan Honda CR-V, kemudian Fortuner.
Ruangan selanjutnya penuh dengan headphone.
Mobil tidak bisa masuk? Apakah kemudian
Menjalani proses pemulihan lewat fisioterapi selama berbulan-bulan juga menjadi salah satu hal terberat bagi Kaleb.
Jadi talentanya nggak bisa terlalu jelek juga.
Ini dendengnya kelihatan banget teksturnya dibikin crispy ya.
Actually, they will definitely going to struggle because they hardly have much knowledge about those machines, and they.
Atau memberikan dampak besar bagi perlindungan data keamanan siber terutama bagi Indonesia, warga Indonesia?

Kalau lebih, tentu boleh.
Kemudian mengadakan sertifikasi, baik itu termasuk keamanan di masing-masing hotel yang akan digunakan oleh negara-negara terkait.
Pemanggilan terhadap artis, model, selebgram.
Pihak kuasa hukum mengatakan jika kasus ini hanya permasalahan ketenagakerjaan, pidana umum.
Kemudian ada lagi hari orang kerja yang sebelumnya mungkin 30.000.
Misalnya contoh, misalnya kita kerjanya hanya beli HP baru setiap 2 atau 3 tahun sekali.
Yang bisa dilakukan baik itu di bulan Ramadan.
Panitia LO segala macam agak selau.
Setelah 4 jam, nira tebu yang sudah menyusut kadar airnya.
Sementara kalau sus ini biasanya memang lebih dominan dengan rasa fla vanilla dengan tekstur yang lebih lembut.
Lokasinya sekitar 3 km dari kawasan Candi Borobudur.
Dan 4 kapal menggunakan purse seine untuk ikan pelagis kecil.
Makanan keladi, petatas, banyak umbi-umbian.
Untuk bepergian, menghabiskan waktu di luar ruangan.
aneka sajian ini dibanderol mulai dari lima belas hingga dua puluh lima rupiah
And it's been a really good season of life.
Didapatkan dari lapisan luar yang mengandung antosianin.
Jadi ya memang ada kebalikan dari minimalis.
Memang negara-negara lain kalau aku lihat, Mas.
Serta 420 kasus meninggal dunia. Zailul Haq, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.
Bahkan Erin pernah mendapatkan pesanan dari luar negeri seperti Jepang dan Singapura.
Kadang semesta seakan bercanda dengan kisah romantika seseorang.
Harganya mulai 20 sampai 90 ribu rupiah.
Dan menyebabkan ada luka-luka yang terjadi pada dua orang pegawai MUI.
Terkait dengan progres, ternyata progresnya tidak terlalu signifikan.
Tentunya bagaimana pemerintah menyiapkan cadangan pangan pemerintah.
Zheng Siwei sama Huang Yaqiong, terus yang kemarin si Seo Seung Jae sama Choi Ujung malah bisa jadi juara dunia. Terus.
Dari sebelumnya Rp12.500 per liter. Zai Ulhaq Kahvijati, Bandung, Jawa Barat.
Dia akan mampu menyelesaikan masalah dengan cara yang adaptif.
Di mana di dalam itu ada bihun dan juga ada pilihan antara daging dan ayam.
Meskipun itu ada perang dari waktu World War II.
Di sekolah Kristen kecil.
Jadi kita dapat kualitatif tapi dapat juga kuantitatif.
Ini tentunya termasuk para pemenangnya kan ya itu?
Itu pun juga cari pasangannya juga lewat sosial media kayak Facebook atau Instagram.
Yang bisa sampai dengan jangka waktu panjang nanti.
Begitu seperti Transjakarta ataupun Jaklingko ataupun kendaraan angkutan umum lainnya.
Sepak bola kita lebih banyak masalahnya dibanding prestasinya.
Laki-laki 36 tahun ini menjual tutup pentil ban unik.
Which is kalau Rising Star kan yang tahun itu tahun newbie newbie gitu.
Aksi dua karyawan kantor notaris ini.
Untuk membangun 800 ribu rumah dalam satu dekade ke depan.
Lomakai biasa dinikmati dengan minyak cabai, cocok dengan selera orang Indonesia yang suka makanan.
Kalau lihat jadwal sih 6.48.
Tidak hanya terjebak ritual yang harus dijalankan.
Kalau untuk buka kayaknya setiap hari ya, karena mudah didapatkan pertama.
Ada beberapa India Pak, karena reagennya.
Berat badan Ira 45 kilo. Rintangan lain yang sedikit lebih sulit untuk level pemula adalah vertical cargo. Ini shoulder Ira nahan
mainnya tuh hampir semua turnamen kita ikutin kan.
Kasus keimigrasian atau kasus perlindungan pekerja migran Indonesia.
Khusus menyasar kos-kosan Putri.
Saya mau tanya ke tim sesnya dulu dari paslon nomor 3.
Orang-orang yang sudah dewasa juga berpikir.
Termasuk kebencanaan kita siapkan klasifikasi dan gimana nanti sistem untuk penanggulangannya.
Sebagian besar negara Uni Eropa dan Perserikatan Bangsa-Bangsa dengan terang menolaknya.
Termasuk nanti pada saat one way di Cipali, itu kita nambah juga kantor Ciperna yang luas itu kita fungsikan juga untuk rest area.
Iya, shafnya sudah kembali rapat, sudah seperti alhamdulillah tahun ini karena 2 tahun memang kan pandemi.
Saat kembali ke desa, ia melihat banyak petani yang kesulitan memaksimalkan hasil pertaniannya.
Bersatu. Yang nyatukan Cina.
Puluhan orang ditangkap dalam peristiwa itu. Ratusan warga lain termasuk anak-anak menjadi korban.
Jadi akhirnya dari sana udah langsung.
Kandang kucing dibersihkan 2 kali sehari dan kucing diberi makan 3 kali sehari.
Jadi alam itu bukan untuk kita gunakan, untuk kita eksploitasi, untuk kita kuras.
Nah, ini beong asli asli sini ya, Sungai Progo.
Indonesia, saya kontak terus dengan dubes saya di New York.
Ini akan memberi jarak antara pemilih yakni dari masyarakat sendiri.
Untung emas lu Asian Games sekarang. Iya kan?
Sindiawati juga berpesan kepada penderita diabetes agar tidak melewatkan makan malam demi menjaga kestabilan gula darah.
Aku berkata kepadamu, sesungguhnya ia akan mengikat pinggangnya dan mempersilahkan mereka duduk.
Perpaduan bubur ayam, telur setengah matang,
Saat kita beristirahat pun otot kita terus membakar makanan dan terus membakar oksigen.
Kemudian lawan Filipina sama apa yang disampaikan Coach Aji betul.
2019 itu sekolahnya Master Fine Art di Sydney.
Kerusakan lingkungannya yang paling kita khawatirkan sih.
Terima kasih sekali Pak Luhut sudah menjelaskan berbagai macam hal.
Nah, kayak latihan di sana, terus udah berapa lama gitu gue diajakin untuk main di klub Perbasi sama senior gue dulu gitu.
Padi per 3 April demi menjaga kestabilan harga di tingkat petani.
Saya mungkin bisa ke Kiki atau Ucup dulu.
Cara memasaknya pun cukup mudah. Sebelum diolah, sidat disimpan ke dalam tumpukan es agar lebih mudah dipotong.
Apakah kita meminum air yang cukup atau tidak?
Disesuaikan itu salah satu.
Karbohidrat yang dibutuhkan sekitar 45 hingga 65% dari total energi yang terkumpul.
Maka dia harus antri dan harus nanggung harga yang lebih mahal.
Mengingat kenaikan harga BBM memberikan imbas yang cukup signifikan.
Sebenarnya Ko Jojo duluan emang yang.
Yang tak kalah penting, pastikan kita mengisi lengkap surat pernyataan perubahan elemen data kependudukan yang sudah dilengkapi.
Mulai dari camilan, makanan berat hingga ngopi-ngopi cantik, ada semuanya di Cihapit.
Saya minum karena rasanya pahit dan dia perpaduan antara Arabica dan juga Robusta.
Siswanya harus sudah tervaksin.
nggak mungkin langsung kayak setahun dua tahun bisa langsung gitu kan
Setelah puskesmas ternyata wah dicek, wah ini nggak sanggup nih untuk puskesmas.
Rapat paripurna DPR pada 11 Juli 2023 mengesahkan RUU Kesehatan menjadi undang-undang.
Syahroni membeli daun nanas dari para petani seharga Rp1.000 per kilogram.
Karena jika ada daya dorong, kendaraan tidak akan stuck ketika melintasi rel kereta api.
Karena kita tahu bahwa terutama untuk pertanian.
Oleh hukum Taurat orang mengenal dosa.
Di Simpang Sungki ini sedikitnya 30
Tapi memilih jenis makanan yang tepat dengan gizi dan nutrisi yang diperlukan oleh tubuh.
Itu diatur lagi dalam PP, Mbak, gitu loh.
Saya suka dengan yang disampaikan Pak Presiden Jokowi di satu pertemuan di Jepang ya.
Mungkin menurut gue di luar hype-hype yang ada, maksud gue kan gue juga nggak terlalu ikutin Summer League ya.
Ya, selamat malam. Selamat menjalankan ibadah puasa.
Kalau internet gratis bagus untuk ketimpangan digital dan sebagainya.
Satu, menurut saya yang paling benar adalah Selandia Baru.
Ya, yang bukan sebenarnya bukan berdomisili di.
Ketimbang digoreng dengan minyak sayur.
Terus gimana sih kalau pembalap itu latihan fisiknya gimana sih, apa aja yang diperluin.
Mereka akan ketemu di hari Kamis.
Dan fenomena itu menurut gue tidak terjadi di negara lain loh.
Dan memerhatikan aspek waktu, penyimpanan, dan kebersihan.
Baik, baik. Kita akan tunggu bagaimana proses.
Sambil kita terus berikan dukungan kepada timnas Indonesia yang berlaga di sana.
Akhirnya menjadi bagian dari sedulur sikep yang masih menjalankan adat Samin.
Jadi kita tidak di support.
Adalah pemberian Allah kepada manusia.
Kalau dia berani kemudian tidak pakai masker, padahal di daerahnya itu banyak kasus COVID-19.
Apalagi misalnya didorong, misalnya mau ada pertemuan offline di mana anak-anak muda.
Sebagaimana tadi saya sampaikan, pharmacovigilance adalah suatu sistem
Lalu diberi larutan berem, gula, garam, dan cuka.
Yang pertama, sistem pertama adalah anti kunci T.
Lolos seleksi ini, dari tahap ini.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Alex Anifantis untuk SBS News.
Berdiri pada 1849, dahulunya tempat ini menjadi tempat bersandar kapal dan komoditas yang akan dikirimkan ke negeri kincir angin.
Atau saat screeningnya itu yang kemudian akan.
Kecamatan dengan luas sawah 5,853 hektar.
Ini pun jelas kita lihat pada saat ini.
Angsle dan ronde dikemas dengan mangkuk kertas kekinian.
Yang tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Nah, pencemarannya yang banyak orang lihat adalah
Data penelitian sosial terbesar di negara ini.
Tadi Bapak Presiden dalam arahan rapat pertama adalah untuk penyelesaian masalah Rempang harus dilakukan secara baik.
Ke minim mungkin gitu loh.
Bisa meningkat. Kalau kesejahteraan petani meningkat, maka sudah barang tentu sejahteralah kita juga gitu kan ya.
Yang paling mahal 25 belum pajak sampai CD-nya.
yang sudah dijual turun temurun sejak tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh lima
Ya, mudah-mudahan bagi masyarakat sekitar sini yang tadinya belum ada masjid.
Jadi kayak dia nge-approach universitasnya. Oh, iya iya, heeh.
Apakah itu menjadi salah satu tantangan dalam pembuatan filmnya?
Prediksi, tadi ada prediksi dari Kementerian Perhubungan.
Di mana di situ konsentrasi pembangunannya adalah mengenai local wisdom.
Aduh, ternyata harus kuat menekannya.
Dua pemain dalam satu season mencetak average triple double gitu.
Paduannya enak banget, jadi di atasnya ada rasa coklat, tapi ada rasa asin.
Tapi dari aktivitas-aktivitas kita yang mau kita realisasikan itu adalah.
Yang cukup bisa menjaga harganya stabil serta terjangkau masyarakat.
Kemenangan ini harus menjadi kemenangan untuk seluruh rakyat Indonesia.
Rata-rata mereka ingin mencicipi ragam kuliner dan berburu oleh-oleh.
Ada beberapa pilihan bubur bakar yang bisa dicoba.
Kita ambil dulu, bedanya yang ini tidak bayar.
Petani memanfaatkan lahannya untuk menanam kacang.
Sebagai cara jitu untuk menarik minat masyarakat tertarik memeluk agama Islam.
Kemudian untuk membelokkan pesawat.
Kamu coba lihat sebaran kami.
Kita butuh tapi jumlahnya harus tepat.
Keterampilan penggandaan uang sama sekali bukan gaib, melainkan trik sulap.
Biasanya ketutup ya, orang istirahat, areanya juga mungkin sudah padat.
Makanya dulu kurang info atau sultannya kurang nyari info kali.
Yang didirikan pada 1999.
Ya, ternyata masalah waktu saja sih.
Pencalonan Gibran tidak sah.
Alih-alih meneliti kitab suci.
Menurut petugas Taman Nasional, gua ini dahulu digunakan oleh Jepang untuk mengintai sekutu di sejumlah pantai pendaratan.
Itu kalau investasi yang benar.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Seperti tenggorokannya gatal ya.
Ya, selain telur ayam, telur bebek cukup banyak dikonsumsi warga Indonesia.
Minimal 2 bulan kita udah bisa berkesimpulan bahwa ada tekanan daya beli.
Gempa dahsyat yang terjadi pada Senin lalu merusak jalur kereta api di distrik Çukurova, Kahramanmaras, Turkiye.
Pengelola resto, Asi, mengaku mie tarempa yang dijual sejak 2017 ini menggunakan mie hasil olahan sendiri dengan bumbu racikan turun-temurun.
Ada Arawinda Kirana, ada Mian Tiara, ada Marissa Anita, ada Asmara Abigail.
Namun di luar Ramadan, para tokoh Bandung atau yang disebut Inohong dalam bahasa Sunda.
Tetap akan membuat pejalan kaki berpikir ulang untuk menggunakan transportasi publik dan jalan kaki.
Ya kan, ketika seseorang atau pengguna hanya melihat atau kecenderungannya mencari, melihat search yang itu-itu saja.
Apa yang menjadi komitmen beliau di awal bahwa mereka akan membangun Indonesia.
Meski rasanya lezat, manusia dewasa maksimal hanya bisa mengkonsumsi 200-300 mg kolesterol per hari.
Jangan berkecil hati jika Anda mendapati.
Kemudian instalasi listrik ini bisa instalasi listrik yang ada di dalam gedung maupun ada yang di dalam gedung.
Mas Arya, ini setelah maju ke babak 16 besar, catatan ataupun misalnya preparation khusus begitu buat Rio dan juga Ketut, mungkin catatan dari coach gitu, ada nggak sih untuk bisa tetap fokus begitu dan memenangkan pertandingan di Krui Pro 2022 ini?
Atau di bidang ini sih sebenarnya.
Atau tambah teknologi apalah.
Yang sumber informasinya berasal dari rencana pembelajaran semester atau RPS online.
Seperti Jawa Barat dan Jawa Tengah.
And it's very difficult to narrow down what exactly causes these.
Dan kami berusul bantuannya ganti aja deh.
Para yang suka-suka foto nih.
Dana dari mana aja kan bisa diperiksa.
Kalau si serbuk kayunya ini nih nanti buat alasnya si tikus, ya Bang ya.
Kalau debat itu gimmicknya muncul dalam segala situasi, Nana ya.
Itu akan berpengaruh kepada harga saham. Jadi silakan beli saham di pasar modal.
Sebenarnya kalau kuliah tuh udah ke otot banget kan.
Yang dilaporkan hilang setelah gempa bumi terburuk.
Itu nanti biasanya akan punya anak, akan berkembang biak setelah berapa lama?
Hal tersebut memicu respon dari perusahaan-perusahaan teknologi besar, salah satunya Google.
Minuman kemudian dicampur dengan es krim kelapa.
Kan pernah kita cerita-cerita hiu paus itu terdampar.
Tapi ingat ya, pastikan baju yang Anda beli ini.
Kita bisa berenang dengan hiu paus.
Pertama, jelas guru itu mendukung kita dengan waktu.
Ketika mengungkap ada yang terindikasi hukum.
Kan kayaknya selalu muncul ya.
Tapi mengingat pelaku atau para pelaku ini masih berusia anak-anak, maka kepada mereka dalam proses hukumnya nanti juga harus dikenakan undang-undang sistem peradilan pidana anak.
Namun tidak semua orang melakukannya dan langsung beraktivitas seperti biasa.
Kadang-kadang kan orang tuh terutama konteks perempuan dan laki-laki.
Ada pengajian tadarus, ada segala pesantren kilat dan lain sebagainya.

Ya, setelah 20 tahun itu Jakarta baru punya. Meskipun di kota-kota lain juga belum tentu sudah ada tuh, Mbak.
Nah, dugaan insiden kebocoran data di Kemensos ini kita mau lihat dulu sejauh mana dugaan-dugaan yang ada sehingga tim sedang bekerja untuk melihat data-data apa yang diduga bocor.
Hadapi saja hidup ini dengan tentram.
Evita Nursanti setuju dengan Andri Rosiade.
Pokoknya yang di Bandung tuh, yang di apa namanya tuh, sekolah tuh Starbucks.
Benarkah beban berat penugasan negara jadi penyebabnya?
Setiap ada kegiatan itu pasti dapat dikasih apa.
Memang ke Bali tidak untuk tujuan berwisata.
Apakah jet-jet dari Perancis ini kompatibel dengan sistem yang ada sebelumnya.
Yang dipisahkan oleh jalur kereta mengalami segregasi sosial.
Jadi kita nambah pengetahuan baru lah ya.
Karena itu, ikan wajib diletakkan dengan posisi vertikal.
Dan sempat kita bicarakan juga nih di Tebas nih.
Fundingnya supaya apa yang dilakukannya kan bisa berkelanjutan.
Tingkat vaksin di Australia masih tinggi.
Ya, itulah sudah sampaikan Bapak Kapolrestabes Makassar bahwa ini kan salah satu kelalaian dari orang tua.
Jadi kalau kita ada support dari Indonesia dan juga mungkin bisa mengembangkan suatu ekonomi yang lebih transformatif gitu ya secara nasional, ini sangat bagus sekali.
Cawapresnya belum ada, udah ada ketua tim kan.
Nah, sekarang masuk ke 2003, dia justru curi start.
Jikalau kamu mengasihi aku,
Saya mengikuti beberapa ini lebih terasa menghadapi orang.
Yang melukai korban atau bahkan bisa menimbulkan korban.
Tapi lo sampai sekarang nyadar dong, lo jadi bintang lapangan tim Indonesia di Asian Games kemarin.
Artinya saya kira hari ini stok di Cipinang cukup banyak dan insya Allah ini aman.
Nah, kalau harga di tingkat petani hari ini masih baik, artinya kebijakan impor itu tidak mengganggu harga di tingkat petani hari ini.
Terima kasih Mbak Revita dari Tangerang Selatan. Nih.
Gambar kerusakan hanya yang tadi Pak saksi tayangkan tadi juga bangunan-bangunan yang sebenarnya tidak.
Mencari tahu hal apa yang mengganjal bagi si kecil sehingga tidak mau mengikuti lomba, serta
Yang disebabkan oleh fenomena fear of missing out ataupun FOMO?
Maka solusinya adalah Anda harus membuat evaluasi anggaran.
Tapi kan komplek-komplek itu kan jadi sepi ya.
Dan prediksi tadi tanggal 25 itu.
Keindahan Sumedang dari atas ketinggian.
Aku masih ingat tuh awal pandemi tuh harga emas berapa coba?
Jadi tekanan darahnya malah rendah.
Meskipun pesawatnya miring ke kanan.
Kayak begitu. Jebolan Paten C. Oh. Lahir di Brebes tahun
Ada dua orang pergi ke Bait Allah untuk berdoa.
Orang membeli baju, membeli barang-barang, membeli takjil misalnya kan.
Jadi orang kan kalau orang awam ya, apalagi yang mereka kalau kebetulan kalau gue kan emang terlahir dari dunia, dari keluarga pembalap gitu.
Mungkin ke ini deh.
Namun apakah ini efektif menggaet suara? Kita akan bahas sore hari ini bersama Gun Gun Haryanto, Direktur Eksekutif The Political Literacy Institute.
Video dan animasi yang memperagakan gerakan serta keterangan yang menjelaskan manfaat latihan.
Lo harus lepas jilbab bagaimana?
Different circumstances and different situations, so it's
Bantuan kemanusiaan dari Al Arish masuk ke Rafah.
Misi utamanya adalah untuk menyebarkan 12 nilai.
Mahasiswi ini sudah menderita asam lambung sejak masih duduk di bangku sekolah menengah pertama.
Padahal belum dapat emas.
Tadi sudah selesai dilakukan proses evakuasi dari badan truk, kepala truk hingga gerbong lokomotif kereta api Brantas.
Tapi kan kateterisasinya tindakan pertama sudah bisa dilakukan di rumah sakit provinsi atau rumah sakit di kabupaten.
Itu artinya ekspektasi lebih tinggi ya, Mas Richard.
Untuk ke depan, pemasukan dari bahan pelarut ini harus ada dalam SKI-nya Badan POM.
Namun kerupuk belum bisa dijual dan masuk ke dalam proses selanjutnya, yaitu penjemuran. Iki deh.
Jadi menurut pihak sopir, ketika truk yang dia bawa ini berhenti di perlintasan, di tengah-tengah perlintasan,
Selain itu, dokter spesialis kulit menambahkan, jika masalah pada kantung mata masih tak kunjung reda,
Di mana kita mampu membuat Libya tidak terlalu nyaman bermain.
Kalau dari sisi rasa seperti apa? Mari kita coba.
Tapi juga lebih kepada akar masalahnya begitu ya Mas Ruby ya.
Melalui badai kehidupan dan menjadi perlindungan serta dukungan bagi anak-anak.
Ya, nanti misalnya perlu waktu kan adaptasi dulu.
Terakhir ada di 620 sampai dengan 650 dolar metrik ton.
Terima kasih Alvin dan sebelumnya Pak Yunis sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Yang paling penting adalah kalau misalnya Anda mau street food juga seperti saya di Kota Bogor.
Ini benar-benar keyword yang organik.
Tentu akan sangat membantu.
Lo pikirin kegiatannya apa buat anak-anak ini gitu.
Paslon 2 dan 3 keberlanjutan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi kalau misalnya yang sono bilang salah kamar.
Temperaturnya naik drastis, yaitu kalau tidak diselamatkan bisa sampai jatuh kepada kematian.
Atau ada upaya menyakiti, misal kayak pakai senjata tajam atau senjata api atau gimana?
Mahasiswa semester 7 ini mengaku tidak ada keluhan berarti bagi kesehatannya.
Akhirnya tadinya awalnya rencananya mau fokus di Libama.
Karena masyarakat itu lebih banyak menjudge ya.
Kita ini terakhir membeli pesawat tempur ya.
Dasar perdamaian, termasuk di dalamnya menanggulangi perundungan.
Dari 2018 hingga sekarang belum pernah terjadi pemeliharaan besar.
Tapi ini cukup untuk betul-betul membuat rumah sakit kita juga dari segi pelayanannya kompetitif, ya, servisnya bagus, peralatannya juga lengkap dan canggih.
Namun ini masih banyak sekali PR karena targetnya masih banyak sekali.
Dan kebetulan nih teman kantor kita juga ya.
Di Canada juga ada namanya U Sport.
Sama kok berarti sama kayak Coke kok ya?
Udah terusnya menembak pencarian bakat PON 2016.
Nah, tetapi solusi utamanya hari ini sebenarnya adalah produksi.
Kan saya menteri korporasi, bukan kebijakan.
Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan mengingatkan Presiden terpilih periode 2024-2029 Prabowo Subianto.
Ucapan Cak Imin itu mengapresiasi.
Misalnya dulu dilihat latihan apa misalnya gue nggak tahu ya, misalnya bulu tangkis gitu.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Dibungkus daun, baru dibakar.
Keluaran 20 ayat yang ke-7.
Jadi lebih sadar diri untuk memilih jenis makanan.
Jadi ada PLTU batubara yang mungkin teman-teman yang biasa melihat.
Secara etis sebaiknya memang tidak digandoli dengan urusan jabatan publik.
Isian kemudian dimasukkan dalam adonan tepung dan dibentuk setengah lingkaran.
Kemudian yang terbaru adalah energi terbarukan.
Sering orang karena ingin menurunkan berat badan atau ada tujuan tertentu.
So for Christmas, how many different meals they get brought out.
Tetapi aku menunjukkan kasih setia.
Kita ada di Indonesia namanya Farmakope Indonesia.
Itu kan banyak manfaatnya daripada susu yang lainnya, lebih baguslah susu kambing ini kan.
Dan bahkan juga ada yang ngatain misalnya kayak makan coklat juga bisa menaikkan endorfin gitu ya.
Jadi kalender Yin namanya, atau dalam bahasa Korea disebut Umnyok.
Pengemudi dilarang menggunakan kendaraannya dalam kondisi yang menurunkan konsentrasi.
Dan saya jawab seperti itu, ditolak gitu.
Jadi kita harus siap-siap membekali diri dengan informasi-informasi yang benar.
Walaupun murah, rasa dari bakso di sini diklaim tidak kalah dengan bakso lainnya.
Ia yang menyediakan benih bagi penabur.
Kemudian mereka juga diberikan vitamin.
Akhirnya ya udahlah sambil nabung gitu kan ya.
Sampai sekarang masih ingat sih rasanya kayak gimana.
Temperatur di dalam mesin dan lain-lain.
Jadi kan malah menimbulkan komplikasi yang tidak mudah.
Selain untuk isolasi mandiri, Jalil mengaku memanfaatkan waktu tersebut untuk beristirahat.
Tapi tetap ya, jaga-jaga barang bawaan Anda saat menggunakan transportasi publik seperti ini.
Bagi seseorang yang sensitif terhadap debu dapat menyebabkan alergi kambuh.
Sementara itu, penelitian lainnya menemukan.
Tapi kalau beda tempat itu sudah berbeda.
Kalau Ganjar Mahfud kan menunjukkan bahwa dia relax aja nih.
Jadi Indonesia.
Warga Kota Medan, Sumatera Utara sejak era 1950-an.
Tetapi hanya di kawasan Kek saja.
Dia yang harus apa ya, tahu kapasitasnya sampai mana gitu.
UMKM ini pun mengkreasikan maskot lokal menjadi 10 desain.
Hingga akhirnya kampung tersebut dijuluki sebagai pohon anggur.
Kalau seandainya tidak menyalahi aturan, pasti kita akan bersama-sama gitu.
Tim yang semuanya punya naluri naluri apa ya?
Dan kemarin diangkat lagi adalah skenario untuk pergeseran manusia.
Soalnya kita baru nonton full tuh 1 jam 50 menit tuh.
Nah, ini para pimpinannya, pimpinan partai-partai ini berada di belakang.
Ada rasa ketidakpuasan bagi rakyat.
Secara defense katanya sih mirip-mirip sama Kawhi Leonard katanya.
Bisa dikatakan lebih sensitif ya Prof ya untuk PCR swab untuk bisa menentukan.
Sekali lagi saya ingin fokus dulu ke kemanusiaan.
Ini memang kekuatannya sebenarnya kekuatan tingkat kepercayaan masyarakat yang harus ditumbuhkan bahwa berobat di Indonesia sama kualitasnya dengan berobat di luar negeri.
Beliau 2004 sampai 2019 Menteri Tenaga Kerja dan Transmigrasi.
Jadi, diusahakan untuk berpuasa.
Maksudnya kalau Ko Budi tuh cuma masukin Ko Jojo masuk ke Bali lepas gitu, enggak. Kalau dia gimana progresnya nanti kalau misalnya.
Jadi Anda cicil beberapa bulan kemudian.
Referee-nya, wasitnya panggil supervisornya.
Soalnya kalau tenis kan misalnya hasilnya udah bagus.
Pada Kamis malam hingga Jumat dini hari jatuh ke sisi tenggara atau mengarah ke Besuk Kobokan.
Tapi dia tidak tertarik kayak misalnya berada sangat-sangat dekat.
Tapi dia masih kuat nggak sebagai stabilisator? No, tidak lagi.
Tapi dorongan lu sebagai pembalap tuh apa sebetulnya?
Impor perlahan lahan bisa kita turunkan.
Kalau dengan Rusia kan ada latar belakang.
Meski demikian, jumlahnya memang masih belum sebanding dengan puluhan SMK yang fokus pada industri pariwisata dan perhotelan.
Dan dia menyatakan keberpihakan dia ke salah satu pihak.
Adakah pemimpin-pemimpin politik yang rela fokus berpikir?
Pertama kita harus tetapkan dulu, harus operasi.
Dengan saat ini kan belum di apa.
Baik, para pendengar, saat ini saya akan bacakan komentar Alkitab.
Masih mempertahankan kearifan lokal.
Karena ini relate dengan daya beli masyarakat.
Sementara ini kurang lebih yang ada itu jaraknya kurang lebih 200 sampai 300 km itu baru ada.
Brian Fuata is much more about talking to his ancestors.
New Zealand ya kok ya? New Zealand atau apa Mesir ya waktu itu ya?
Cuma kita bahasa kayaknya kan kopitiam, kopitiam.
Enggak diadopsi kan sudah pada saat kita pertemuan.
Anda harus punya ini informasinya.
Kalau dia ngelaporin saya dulu masalah saham di Freeport.
Mengaku sering menghabiskan waktunya di depan layar laptop seharian.
Nggak lolos kan karena dia tidak mempersiapkan.
Besoknya main pagi 8.30 atau jam.
Dan memerlukan tenaga ekstra untuk menariknya.
Namun, jika hewan peliharaan Anda memiliki treatment khusus,
Tokoh masyarakat di sana, saya datang sendiri di Rempang selama 2 hari dan menemui masyarakat di sana.
Punya tekstur seperti waffle.
Kedua WNA itu juga mengganti nama mereka dalam KTP itu.
Maka saya kira nanti pemerintah akan kembali menetapkan HET ataupun relaksasi ini perlu ditarik atau tidak.
Nah, beternak apa? Penasaran kan? Yuk ikuti saya dalam segmen Weekend Getaway berikut ini.
Kenaikan juga terjadi pada berbagai jenis sayuran. Begitu pula dengan telur yang sebelumnya dijual Rp25.000 per kilogram, kini di angka Rp32.000 per kilogram.
Karena seluruh kru juga basisnya di Jogja.
Yaitu saya, anak saya yang laki-laki ya, Sidki.
Terima kasih sekali lagi Bu Siti Nadia Tarmizi, Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Masyarakat Kementerian Kesehatan sudah berbincang dengan kami di CNN Indonesia Connected.
Meski begitu, publik menilai belanja dengan dasar modernisasi alutsista tersebut justru mendapatkan respon beragam.
Kalau untuk rally misalnya gitu loh.
Oh, berarti pendekatan ke Mas Tera sama adanya Akbar beda ya?
Kasih hidupnya itu di basket.
Sangat banyak yang masuk ke sini.
Dan juga kita ada WhatsApp chatbot ya ini, jadi secara otomatis yang bisa dijawab oleh mesin.
Jadi dalam seminggu saya cuma kasih satu waktu.
Security sistemnya sangat lemah.
Begitu pula pelancong domestik harus tersekat pembatasan kegiatan masyarakat.
Betul betul ya, ini kan problem.
Dan koka yang sumber bahan dari kokain.
Jadi kita melihat bahwa.
Hal ini dapat menjadi pemicu munculnya berbagai jenis masalah pada kantung mata.

Enggak, cuman dulu tuh papa suka banget sama volley kan.
Orang yang punya kepentingan itulah.
Problem-problem yang tadi udah sempat disebutin.
Jateng, saya aja tuh kasusnya.
Masih ingat dengan perhelatan Asian Games 2018 lalu?
Sebelum buah hatinya mendapatkan imunisasi PCV.
Mas Gibran kan di underestimate ya oleh banyak orang pada debat besok gitu.
Nah, aset pribadi ini tentunya pasti akan memberikan banyak sekali keuntungan.
Dengan isian berupa kentang, bihun, hingga toge.
Mungkin komposisinya Mas Safir bisa memberikan deskripsi seperti apa?
Pahami, atur menu, dan kemudian jaga diri untuk tidak tergoda mengambil paylater.
Usai mengikuti kursus, pemohon SIM C akan mengawali ujian praktik dengan lintasan lurus.
Jadi dengan adanya ini makin semangat aja gitu Om buat berlatih gitu.
Dan kedaulatan negara lain gitu.
Kandungan senyawa triptofan pembentuk hormon serotonin pada pisang sering membuat buah yang satu ini disebut sebagai salah satu makanan afrodisiak. Pagi.
Hingga kesalahan saat mencuci kendaraan yang bisa berakibat kerusakan sistem kelistrikan.
Oke lah kalau karantina itu mungkin 3 hari masuk akal.
Salah satu kendala dalam perkembangan olahraga golf di Indonesia adalah
Kalau siap dengan resikonya ya kita harus bersabar di situ.
Dalam simulasi yang diberikan Ditjen Pajak ini,
Jadi gue berharap semakin luas jangkauannya.
Yang berbasis di Melbourne ini mengkhususkan diri dalam.
Setelah nasi apa berasnya dimasak kemudian jadi nasi, kemudian dicampur dengan larutan yang di antaranya terdiri dari berem.
Bilang, wah ini kita harus buka nih.
Nggak boleh bawa benda keras dan sebagainya.
Mudah-mudahan menjawab ini, Pak.
Karena kompetensi yang meningkat bagaimanapun juga akan bermanfaat.
Jadi untuk semua warga Indonesia di Sydney, baik pun student di kampus mana pun atau yang bukan student sekalipun,
Cocok ya menjadi pilihan santapan pagi yang ringan tapi juga mengenyangkan.
Tapi apakah di sisi supply-nya ini akan bisa disambut ya dengan peningkatan produktivitas.
Pemilih dapat mengajukan pindah pilih selambat-lambatnya 30 hari sebelum tanggal pemungutan suara 14 Februari 2024.
PDIP-nya maksudnya Piala Dunia isinya politik.
Kesejahteraan petani yang masih kurang memadai ditengarai menjadi salah satu penyebabnya.
Kita punya lokal, Advan, Polytron, Cosmos, banyak sekali.
Berangkat dari Jakarta, SPKLU terdekat baru tersedia di res area kilometer 207A Jalan Tol Palimanan Kanci.
Ya namanya pemain jago, kita tuh susah banget lah buat ngertiin gitu.
Mungkin kira-kira kita rangkum mungkin dalam satu dua kalimat, kira-kira apa wujud akhir dari semua upaya untuk melakukan transformasi ini?
Kalau tetesannya masih cepat, berarti belum.
Adib menambahkan, pada dasarnya kasur baik untuk kesehatan tulang selama masih bisa menopang badan dengan seimbang.
Orang malas kembali untuk menjadi konten kreator. Terus.
Sebuah identitas yang harus terus dilestarikan dan dipertahankan.
Dan video tersebut kini juga telah dihapus.
Keaslian masjid ini masih terjaga hingga
Karena melihat angka COVID-19 juga mulai menurun begitu.
Pastinya. Ya, ini ngomongin pendukung ya, Chen ya.
Tahu potensi gempanya ya Bu ya berarti ya?
Pilihannya jatuh pada menu sandwich.
Sendiri gitu untuk mengerjakan film ini.
Bukan perampok, bukan orang lalim, bukan pezina, bukan juga seperti pemungut cukai ini.
Kayaknya lagi hangat-hangatnya nih bisa kita singgung-singgung dikit tentang beberapa rookie.
Banyak saingannya kayak Andre Rorimpandey, Lutfi kan istilahnya posisinya hampir sama lah gitu kan ya.
Jadi bisa bersaing untuk anak-anak yang di Jawa.
Yang komunis lah, yang inilah, yang itulah.
Kita udah punya alat untuk melawan si COVID-19 tadi.
Namun sekarang sudah tidak lagi bekerja dan diganti oleh ponakannya.
Jadi setiap pagi kita rendam, jemur supaya dia bersih, dia pup, dia minum, dan lain-lain.
Lockdownnya kan yang paling lama di dunia.
Cuma kalau secara menang untuk secara tim jarang ya Tan ya berarti ya?
Kelembapan dan pH tanah juga bisa dipantau dan dikontrol melalui aplikasi.
Hal ini bertujuan menjaga kondisi ekonomi yang berdampak secara global.
Cuma latihan doang tapi nggak pernah dapet kesempatan buat main segala macam.
Hingga ikan bawal terperangkap dalam satu bagian saja.
Pak Yusuf, ini kemudian bicara soal kekhawatiran publik, kekhawatiran beberapa pihak.
Ditambah memang kemarin itu untuk ke wilayah barat itu bis gratisnya minim.
Gizi, berbagai alternatif tersebut juga tidak bersifat meningkatkan gula darah secara tiba-tiba.
Ataupun Kapolda Metro Jaya yang sedang melakukan investigasi di dalam.
Jadi data-data ini tentunya karena kita adalah organisasi yang berbasis science, ilmu pengetahuan.
Baik paylater maupun pinjaman online.
Yang memang dia melakukan apa namanya, melakukan studi atau riset.
Tony mengaku sengaja memerah santan secara manual.
Saya kurang tahu, mungkin teman-teman di Real Ozin ya.
Yang dapat terjadi akibat surplus kalori.
Ini penghubung yang cukup potensial ketimbang nanti sampai di Semarang.
Bisa juga dari sektor-sektor lain gitu ya.
Saya sedang belajar karakter Putra Gajah.
Itu dipegangnya sama Coach Ara, makanya Sultan masuk ke 11 gitu.
Jadi targetnya incar draw Indonesia lawan Jepang.
Hal ini karena kadar natrium dan gula yang tinggi pada gorengan.
Bahkan dia udah gede, bukannya anak dari anak kecil gitu.
Nih Chen, untuk mengakhiri obrolan kita sama Lukas malam hari ini seru banget ya soalnya. Gue
Tadi Dila cerita jadwal yang sebegitu padat gitu ya.
RAI mengatakan warga negara kelahiran dari luar negeri dan warga Australia berusia muda.
Gue bilang itu sepatu apaan tuh keren banget. Hmm.
Dan kebetulan kan juga mereka numpang di sini.
Soalnya kan semua serba listrik.
Namun ada juga yang langsung memasukkan madu saat proses memasak.
Nah, lu kan udah berapa kali masuk timnas nih? Udah berapa kali? 3 kali ya, Dek? Masuk timnas ya?
Tapi dia punya turunan Belanda yang disebut Mama Dolly.
Mereka harus bersiap untuk menghadapi kemungkinan terburuk dengan bila terjadi asap yang sangat pekat.
Eh, tapi kalau misalnya buat olahraga gitu, senapan, pistol gitu butuh izin khusus nggak sih, Mas?
Dokter di Indonesia nggak semuanya jelek.
Kain tenun ikat Sumba Timur syarat akan makna.
Kamu bakal bisa nunjukin semuanya gitu. Gitu.
Gue nanya ke Vincent tadi, emang kalau 100% kenapa nggak boleh main gitu?
Taburannya adalah bawang daun, bawang goreng, dan ayam suwir.
Iya, udah boleh. Iya. Iya. Dan kalau misalnya punya mental kayak Koko, kayak Abraham gitu mah sebenarnya nggak perlu takut ya kok ya untuk main sama naturalisasi ya.
Tapi memang ke depannya akan seperti itu juga dengan cara model model seperti yang dilakukan oleh Gibran itu tentunya akan membuat masyarakat semakin apa ya bisa dikatakan semakin suka begitu dalam tanda kutip dengan apa yang dilakukan oleh Gibran.
Anak sematawayang Sumanto dan Turis Wiyanti ini menjual kelinci melalui sosial media dan juga pengepul.
Gitu ya, bagaimana motivasi seseorang untuk mendaftar pekerjaan.
Ada Islam, ada Kristen, ada Katolik, ada Buddha, ada Konghucu.
Gen Z, millennials juga mereka merasa khawatir dengan adanya Undang-Undang Cipta Kerja.
Belum lengkap rasanya jauh-jauh ke Sumba.
Sejauh ini keluarga menyikapinya seperti apa?
Ini kita bentuk sebagai sarana aja, Mas, sebenarnya.
Sampai akhir podcast pun kayaknya yang dengerin gak akan tahu juga sih siapa. Oh iya.
Jadi Badan Pangan Nasional ini mengerjakan dua hal.
Seperti soal penghinaan presiden misalnya.
Ya, memang kalau daerah timur, daerah terpencil itu biasanya agak sulit ya.
Dan juga di sini pun halal.
Indonesia saya pikir udah jalan lurus.
Kalau dari Ya, PAN menolak untuk hak angket.
Nih saya kasih tahu. Ambil nira dari batang tebu yang telah diperas.
Jadi mie ayam dibungkus dengan daun pisang.
Demi menghindari resiko besar pada kesehatan ibu dan janin.
Akhirnya ketemu orang ini dan saya udah yakin kalau hari itu she's the one.
Dan itu bukan jalan hidup gue.
Dalam satu hari, Mamun bisa menjual belasan tong berbagai ikan segar.
Atau kalau dia keluar dari pintu.
Juga kami juga nanti menambah rest area untuk mudik di 19B.
Gary memilih menjual vanili ke luar negeri.
Sini. Tiap tahunnya bayar PBB.
Serupa tapi tak sama.
Dan masih terbuka bagi Anda semua.
Pengunjung yang ingin berfoto di Kampung Praijing.
Dan jika mereka ingat sesuatu tentang hal itu.
Penasaran akan paduan rasa fufu dan egusi, saya akhirnya memesan makanan yang sedang viral dengan harga Rp80.000 ini.
Itu kayaknya kalau nggak salah Mimin pilihnya futsal sama basket deh.
Cedera ini bisa dipastikan lewat pemeriksaan secara fisik oleh dokter dan diperkuat dengan pemeriksaan magnetic resonance imaging atau MRI.
Jadi mereka bisa ngambil makan itu setelah sholat Id.
Karena harganya jauh lebih murah dibandingkan beras jenis lainnya.
Oke, artinya aman ini seperti apa? Apakah aman itu artinya memang tidak akan ada efek simpang?
Dari Australia itu salah satunya Althof gitu. Kalau lo mungkin.
Setelah ditanam selama minimal 45 hari, rumput laut dapat dipanen.
Hingga meninggal dunia informasinya ini di santri di sana meninggal dunia karena perundungan.
Apalagi kalau Reza sama Firdan tuh suaranya mirip lagi bu ya.
Kirain kalau lagi hoki gitu ada Mas Owi sini.
Selain diserbu pembeli dari Medan, para pengunjung dari luar kota juga ramai mencicipi kuliner viral ini.
Kalau orang menikah itu kita udah pacaran lama.
Jadi tergantung bentuknya juga tergantung brandnya.
Sementara itu, perusahaan-perusahaan yang ada dihapus di Rusia dari kepesertaan Mobile World Congress tahun ini di Barcelona, Spanyol.
Sejauh ini sudah ada beberapa daerah mengeluarkan pernyataan.
2022 ya? Nggak tahu boleh ngomong atau nggak nih. 2022.

Cabai rawit, cabai merah selalu ke situ.
Alumni Al-Zaytun itu ada nomor stambuk.
Selain itu, perempuan berada pada matriks kelayakan hidup yang lebih rendah.
Sendiri memperburuk gejala penyakit asam lambung.
Jadi orang yang lahir di tahun ini bersio kelinci, Tokiti disebutnya.
Ingat, diatur jumlah asupannya.
Dan itu saya kira sudah dibicarakan kemarin dengan pemerintah Arab Saudi.
Ya, Mas, ini rupiah sudah hampir 16 ribu dan orang sudah mulai panik.
Jadi gak nangis, pengen ketawa ngeliat dia.
Karena pada dasarnya mobilitas dan kendornya protokol kesehatan yang terjadi pada masa sebelum dan pasca Idul Fitri.
Fungsi awal kain Sumba adalah sebagai penutup aurat atau penutup tubuh.
Kalau di pasar sih ada, Pak, itu tapi rasanya lebih kurang enak.
Kita bisa untuk memfilter dengungan itu.
Raja Ampat terkenal dengan wisata bawah lautnya.
Skuadnya juga sebenarnya nggak terlalu.
Untuk masuk sebagai pemegang saham Waskita berikutnya begitu ya.
Budget yang Anda punya dengan berapa orang yang mau Anda kasih.
Hingga 5,2 miliar dan menempati posisi kedua di tahun 2020.
Sehingga mereka ketemu tuh, istilahnya itu dengan kohort.
Jadi orangnya ini memang gue sempat pernah email-emailan lah sama dia.
Jenisnya ataupun kandungannya sama dengan apa yang dialami oleh yang ada di luar negeri yang sampai dilaporkan yang kita tahu bersama.
Nasi lele mangut lengkap dengan gudeg dan krecek adalah salah satu menu favorit di Lawang, Jogja.
Keramik sand itu nanti akan memfokuskan.
60. Kemudian ada apa namanya law of the game.
Sementara ikan bawal yang berukuran lebih kecil, sekitar 100 sampai 200 gram, dijual 30 sampai 40 ribu rupiah setiap kilogramnya.
Ya, tentunya ini merupakan satu kabar baik ya.
Cuman kalau yang di Santorini itu nanti kan seperti yang bisa dilihat.
Pemilik toko pulsa bernama Rian tak menyangka lapak jualannya didatangi pebalap dunia.
Dalam artian humanitarian truce dulu.
Tujuannya agar makanan dapat dicerna secara sempurna oleh tubuh saat sedang tidur.
Tetapi apa namanya, di luar dugaan presiden melakukan hal yang tidak penting bagi rakyat.
Ya aku harus kembali lagi, harus comeback lagi.
Kemudian setelah sudah memiliki alatnya, set top box ini adalah alat yang untuk mengkonversi sinyal digital menjadi gambar dan suara yang bisa Anda tonton di TV analog yang Anda miliki di rumah.
Setelah ikan beong digoreng sampai matang, kemudian dimasukkan ke dalam kuah beong yang tadi sudah saya siapkan.
Saat ini saya sedang merancang.
Diteriakin, woi woi Tara, woi Tara. Kayak Pak RW-nya ditelepon kan sama Pak Camat.
Be ready for it, right? We started with the first seed fund.
Jadi tidak harus melulu susu.
Ada pihak-pihak yang mengakui bahwa memang benar sih untuk sisi
Kita yang ada di lapangan seperti itu.
Seperti telur orak arik, sosis, sayuran, dan sambal.
Saya tanya ke polisi di sini.
Berbagai motor unik muncul dalam ajang Street Race Polda Metro Jaya.
Jadi kayak ini emang ditujuin buat yang kayak yang udah emang mungkin yang nggak main olahraga baseball softball banget.
Pada saat kita bertanya pada masyarakat, biasanya mereka jawabannya sama.
Pakai perkedel, minumnya es teh satu, teh manis hangat satu, sama es jeruk satu.
Kemudian setelah itu kita ingin harga itu juga tidak terlalu tinggi di hilir.
Jadi pengen lagi, pengen lagi, pengen lagi.
Karena kegiatan ini tidak bisa berlangsung sendiri gitu.
Nah, bagaimana kita kemudian kita menyatakan bahwa Pak Presiden itu cawe-cawe dan segala macam.
di sekitar pertengahan Januari hingga Februari.
tapi grup utama orang yang terjadi dengan adik fentanyl adalah pengguna heroin
Sehingga Anda fokus pada bagaimana mengelola diri internal Anda.
Banyak pengunjung yang datang pada jam makan siang dan dalam sehari 500 porsi bisa terjual.
Jadi mereka memang banyak bergerak di daerah pesisir.
Karena pada ujung akhirnya adalah bukan sekedar keputusan Mahkamah Konstitusi.
Saya jadi ingat foto Komeng begitu ya.
Nah, dalam pelaksanaannya ini sedang melakukan persiapan persiapan lebih lanjut.
Nembak aja lah Bar, pada lu cuman kuliah sampai rumah juga nggak jelas, ikut aja saya.
NU itu kan sebenarnya pesantren, Mas.
Kemudian terdapat cost overrun.
Nah, bagaimana Satgas melihat itu, Pak?
Yang di sini ada dua, selain satu ini ada yang 200 meter lagi di sebelah selatan jalan raya.
Nah, bagi pemula, teknik dan cara melewati rintangan dengan aman akan menjadi menu latihan yang utama.
Kemudian harga telur juga harga ayam yang baik.
Kalau di kepolisian dikenal dengan pasal.
Vaksin PCV diberikan 3 kali saat anak berusia 2 bulan, 3 bulan, dan 11 bulan.
Heroin, opioid lainnya biasanya disuntikkan.
Kita transformasikan ke dalam produk digital yang namanya Satu Sehat.
Jadi kayak, oh, Indonesia tuh sebenarnya beragam kayak gini ya. Kayak.
Ya, Alkitab memberitahu kita dalam Yohanes 8 ayat 44.
Yang mau saya katakan dalam debat pertama kemarin.
Yang diusulkan oleh KPA bersama Serikat Petani Minahasa di Minsel, Minahasa Selatan.
Tapi ketika dia melepas alas kakinya,
Di sini ada berapa cold storage, Pak?
Tak hanya berisi krim saja, kue sus juga banyak dipadukan dengan bahan lain seperti coklat, oreo, hingga kismis dan buah.
Seekor sapi milik warga terperosok ke dalam sumur sedalam 8 meter di Dusun Jambon, Desa Karangtalun, Kecamatan Ngluwar, Magelang, Jawa Tengah pada Selasa pagi.
Mereka bisa membuat perdamaian dunia.
Meski kebanyakan dari kita hanya mengingat bagian manis pada suatu kisah cinta, tapi jangan pernah lupa kalau kisah cinta sejati itu tak selamanya berjalan mulus kayak.
Tapi untuk yang membawa mobil misalnya agak kesulitan.
Saat ini, jumlah petani di Pulau Dewata berdasarkan data BPS tak lebih dari 500 ribu orang.
Nah, lalu bagaimana nih nasib energi di Indonesia?
Ada banyak nama-nama baru juga bisa.
Karena menyesuaikan dengan sebenarnya desain dari stasiun LRT ini yang
Bagi suku marga Yapen, Apen Bayeren adalah harga mati.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Tahun kan kita begini terus, hasilnya apa?
Kamu nerima apa aja dari sekolah.
Kawasan Masjidil Aqsa pada pekan lalu. Situasi berkembang hingga pertempuran antara misili Palestina Hamas dengan militer Israel di mana Gaza.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Setelah jadi pun obat diregistrasi obat itu melakukan.
Lokasi kecelakaannya di sekitar perairan Kepulauan Seribu.
Of rental properties that were advertised over the back half of last year.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menunjuk mantan Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Amin Sunaryadi.
Awalnya Lucky tahu nggak kayak gitu tuh?
Untuk itu kami mempersilahkan panelis.
Kemudian juga untuk masjid di kampus juga mengadakan tarawih berjamaah setiap malamnya gitu sih.
Kecil juga ada bedah besar ya.
Vaksin PCV diberikan secara gratis di fasilitas layanan kesehatan primer seperti puskesmas atau posyandu.
Karena kan kayak misalkan momen misalkan ada pemain asing ngedang. Iya sih.
Sementara untuk pasar internasional, dirinya mematok harga hingga Rp1 juta.
Ya, nah ini yang harus dipahami nih.
Itu akan menjadi opsi pertama lah.
Kepala, wajah, dan puing dari kaca yang berjatuhan.
Supaya hasilnya bisa langsung kita manfaatkan untuk Indonesia.
Rafael 2022, rumah mewah.
Mas Vicky, apakah ini juga ada fenomena bakar duit kerjasama dengan platform ataupun mereka sendiri juga mempunyai modal untuk bakar duit untuk mengumpulkan follower mereka sendiri untuk menjual produk-produk tersebut?
Atau apa yang ada yang kurang untuk tahun ini? Ada.
Ya udahlah bentar lagi keluar dari UMN.
Regulasinya untuk pelayanan kesehatan.
Di mana kalau dibandingkan dengan batik Jawa yang relatif melengkung, ya tidak ada patahan.
Yang saat ini sedang mendalami sisi keindonesiaannya.
Karena kita sudah boleh berkumpul di luar gedung ya.
A profitable outcome for Australia Post in the mid to long term future.
Biasanya diplomat tidak bicara seperti itu dan.
Seiring dengan semakin populernya pembayaran digital dan transaksi kartu dalam dekade terakhir ini.
Nah, ini juga bagian dari pekerjaan yang sangat hati-hati kita lakukan sehingga rekomendasi yang kita berikan.
Komunitas itu maksudnya asosiasi-asosiasi.
Tidak hanya terkenal dengan produk rempahnya, Pasar Pabean juga dikenal sebagai pasar ikan.
Mulai dari sajian sego wiwit atau nasi wiwit yang berisi sajian ayam ungkep dan sayuran yang dibungkus dengan daun jati.
Ketika hakim menjatuhkan vonis 10 bulan penjara bagi anaknya yang pernah menjabat sebagai wakil kepala Detasmen C.
Panas. Nah, ini tinggal menyajikannya ya. Sajikan saja.
bagi yang tidak suka santan disini ada juga soto betawi ini juga yang enak ya rasanya
Kemudian berikut adalah mewaspadai penyebaran kasus di tempat wisata. Ya.
Maka nanti akan ada kesetimbangan baru.
Terkadang itu menjadi proses yang tidak simpel itu tadi.
Nah, nanti panel P3 itu terletak di bagian simpul di atas ini.
Yang 2 hektar itu sekarang aktif atau enggak tambangnya, Bang?
Tenggelam di kali ketika kabur dari kejaran massa.
Ini juga seperti semi operasi pasar.
Juga tempat itu setelah saya riset.
Karena itu kan juga sudah puluhan tahun kan juga seperti itu kan.
Apa namanya, berubah lagi jadi zat yang lain. Nah, yang berubah jadi zat lain ini bisa jadi lebih berbahaya atau
Gejalanya mulai dari demam, sakit mata, dan batuk.
Pun aku pasangan pertama kali sama dia itu lewat sosial media. Udah.
Karena partai politik punya kepentingan terhadap data pemilih ini.
Yang juga terintegrasi dengan moda transportasi lain seperti Transjakarta dan kereta komuter.
Hingga melukai bagian yang sering
Waktu ini juga menawarkan banyak kesempatan.
Iya, 8, 8. Terakhir udah 8. 8, 8.
Untuk memikirkan pertanyaan-pertanyaan tadi.
Tapi secara elektoral ada spill over-nya ke salah satu kandidat.
Iya, kasihan Adisnya Cen, ngeditnya Cen.
Ini yang tentunya mereka juga harus saling mengisi dengan antara pemerintah kota.
Salah satunya Syahnesa, anggota teater musikal yang masih berusia 13 tahun.
Dan ini dulunya disebut sebagai batu pulau atau batu pulau.
Apalagi setelah Mbah Dasia sebagai generasi keempat menggantikan Mbah Puspo Madyo.
Bahwa kita tidak mengetahui wilayah kami berpotensi bencana sampai bencana betul-betul terjadi.
Tapi emang secara jabatan juga ngeri juga ya. Ngeri.
Ada alkesa, sawo, jamblang, cerme, dan masih banyak lagi.
Cuman kan balik lagi ke kebutuhan pelatih juga.
Apa apa saja yang membuat May itu betul betul menyukai?
Nanti jadinya bukan benar atau salah.
Dari Manado, yang dari Manado.
Kalau kita meyakini Allah adalah sumber daripada Alkitab.
Puluhan tertembak dan ratusan lain dianiaya.
Serangan hama baik wereng coklat maupun kerdil rumput ini mulai.
Jadi masyarakat siap untuk mendapatkan pelayanan warning tsunami kalau memang ada gempa berpotensi tsunami di berpusat di tengah laut, Mbak.
Pas seleksi lu sempet ini gak sih, sempet kayak grogi, takut gitu gak sih?
Kota kecil gitu satu sekolah sama sekolah lain ketemuan udah kenal semua tuh kok ya?
Masih membekas diingatan siapa pun yang memiliki pengalaman dengan kawasan ini.
Hanya ada satu mesin pengisian listrik dengan dua kabel cas.
Karena kemudian perusahaan yang harusnya memiliki tanggung jawab mutlak.
Untuk segera mendaftarkan atau mulai melakukan perekaman.
Artinya mereka bisa mencari informasi ini sebelumnya.
Untuk cawapres lama sekali kan.
Terutama pada saat kehadiran polisi meningkat.
Tapi memang saya lihat sebelum saya di LSM, di Yayasan Konservasi Indonesia ini, saya banyak bekerja di bidang bisnis sebenarnya.
Lalu kita akan pecahkan satu telur.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Keluaran 20 ayat yang pertama.
Kalau sekarang itu yang dilakukan oleh tambang-tambang di Indonesia.
Nah, ini padahal banyak perusahaan yang menerapkan ESG secara benar. Tapi kan image
Kerjaan yang atraktif gitu ya, dan berbagai.
Ibu Sridin bersama dengan Mark Anthony.
Gue bekas anak SMA 3 dan lain-lain gitu lah.
Mereka yang diselamatkan atau diubahkan.
Semua tergantung selera Anda. Hahaha. Selamat datang pemirsa di segmen Sari Menjadi bareng sama Sera Fernando, dan ini adalah ikan bawal.
Situasinya kurang lebih hampir sama seperti Orde Baru.
Termasuk dengan beralih pada energi-energi yang terbarukan.
Terus yang kedua adalah pengembangan rumah sakit.
Tapi di sisi lain di pasal 8 ayat 1.
Pihak penyelidik, pendengar, masih berusaha mencari tahu.
Mulai saling tukar menukar pandangan.
Departemen tersendiri. Yang kedua ya.
Pandemi 2022 itu udah tembus 1 juta. 1
Jadi perlakuannya perlakuan untuk alat medis.
Nah, Joy Hester adalah salah satu anggota dari lingkaran Heidi.
Nanti platform-platform mana saja yang akan terjadi kebocoran ke depan, masyarakat punya dasar hukum yang jelas.
Kontrak habis bulan apa tuh kok berarti?
Yang dilakukan penutupan. Nah, kita.
Ini memang kalau dari informasi yang saya dapatkan dari Wasekjen tadi.
Iya, langsung aja lah daripada kita panjang lebar. Daripada kita panjang lebar, kita aja langsung kenalin aja.
Tahapannya ini apakah sudah.
Kita dikagetkan lagi dengan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat yang menyentuh angka Rp15.590 pada Senin kemarin.
Nah, ini yang kenapa kita mau konsultasi dulu agar harga Pertamax di Indonesia bisa diumumkan tiap minggu.
Terus kayak lebih banyak explore ke mungkin daerah daerah Bali.
Serbuk kayu diganti 3 hingga 5 hari sekali untuk mencegah tikus berbau stres.
Salep yang untuk langsung mereduce gitu ya.
Yang juga akan ditanggapi oleh penampil lain.
Misalkan mereka harus membayar inflasi tambahan untuk kenaikan harga pupuk.
Bagaimana mobilitas penduduk berdasarkan timeline libur panjang antara Februari 2020 sampai Maret 2021.
Atau mungkin bikin melodinya dulu gitu, kalau misalkan scene romantis bikin melodinya.
Tidak semua di cover ya.
Dan bagaimana jenazah itu dipulangkan itu kan secara transparan, tidak ada yang ditutup-tutupi.
Sampai ngeliat SM tuh, wah, lawan Prawira cuma 20%.
Baik, beda sumbernya, tidak berkaitan kecuali masih dalam satu wilayah ya. Gitu.
Yang menjadi persoalan adalah bahwa kalau dulu itu misalnya di bulan 4 itu masih imported cases.
jadi emang waktu itu kita juga pengen ngincer yang kayak villa gitu yang kayak tim tim lain
Oleh karena itu sejatinya katanya kita tidak punya uang, ya kan?
Memang di timur ini untuk tahun ini sepeda motor nampaknya berkurang juga seperti tahun.
Tapi menurut gue dia masih deserve untuk menang gitu.
And come out the other side pretty good. And
Sementara itu, Rektor Universitas Jambi Profesor Helmi membantah.
Nah, di situ potensi itu menimbulkan suatu gangguan mental.
OKI dan Indonesia adalah salah satu pihak.
Kalau ada yang mau bayarin sih nggak apa-apa.
Jadi kami lihat dulu madunya, Mbak.
Jadi saya kebut-kebut kalau ada pun kalau yang pribadi.
Tapi dari kita kalau mau ada kegiatan hari raya Galungan.
Untuk pendidik kan cuma 5,6 juta gitu kan.
Stand jasa reparasi tas di Asrama Haji Sukolilo, Surabaya ini tak pernah sepi pengunjung.
Karena syariah di kita porsinya masih kalah dengan bank konvensional.
Kalau dengan Ukraina kan.
Gippsland di wilayah Victoria mengalami musim kebakaran awal.
Dan melakukan segala pekerjaanmu.
Seandainya mereka-mereka itu.
Berikut ini kita akan buka bersama.
Siapkan yang terbaik dalam kedelai ini untuk menolong.
Kecintaannya terhadap olahraga basket semakin memperkuat konsistensinya untuk tetap berkarir dan menorehkan prestasi di dunia yang telah membuat hidupnya lebih berwarna.
Satu, belum pernah terjadi dalam sejarah Pilpres, penyelenggara pemerintahan itu diundang.
Ketegapan tubuh, kesantaian tubuh, kulit yang lebih sehat,
Kita harus bisa menyikapi secara positif.
Menurut lu bagusan mana?
Sayangnya saat ini Bose baru bekerja sama dengan satu bank saja.
Nah, kalau makanannya sih sangat bervariasi ya.
Tadi sisa uangnya 13.000 dari 100.000 yang tadi saya bilang.
Yang kemarin pentas di Lumu.
Angkot atau singkatan dari angkutan kota.
Kayak semacam letter T gitu ya kan.
Mereka melacak pemilik asli sapi itu karena keingintahuan.
tujuh dalam bahasa jawa disebut pitu yang kemudian diartikan sebagai pituduh dan pitulunggul
Nah, terima kasih Dokter Dika, dokter spesialis kedokteran olahraga telah bergabung bersama kami di pagi hari ini.
Kalau offline event kan udah fix nih budgetnya segini, mereka datang ke tempatnya, manggung, selesai gitu.
Emosi yang meluap-luap dari para tersangka.
Hal ini dikarenakan hubungan harmonis masyarakat yang majemuk.
Salah satu mimpi buruk bagi atlet adalah mengalami cedera di bagian lutut, khususnya cedera ACL.
Kuah beningnya meski terasa ringan.
Plus minus 1 gitu ya.
Jadi kayak mereka harus tahu kalau di dunia balap ini ya tetap kalau mereka misalnya pengen terjun di dunia balap tapi mereka misalnya mau sekolahnya jadi dokter.
Gue masih jalanin yang dimau sama Coach Rajko.
Atas prank begal tersebut, Galih kemudian membuat video permintaan maaf di akun Instagram Galih Los.
ketika berada di jawa tengah saya meneruskan perjalanan ke jawa tengah
Yang ketiga adalah perbaikan yang perlu kita lakukan atau intensitas pengawasan di post market yang bisa kita lakukan.
Apa sih untuk mungkin mengurangi emisi lebih jauh?
Hanya 5 km, Mbak. Jadi energi itu terlepas ke atas seperti masih utuh ya.
Berdasarkan uraian-uraian tersebut di atas, maka kami penuntut umum dalam perkara ini menuntut supaya Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang memeriksa dan mengadili perkara ini memutuskan.
Kalau digabungkan datanya dua gini,
Kalau Pegadaian iya, gue pernah tuh nyoba kan.
Caranya sederhana, 10-15 orang berdiri dengan posisi melingkar.
Harapannya paling tidak situ. Itu pun juga akan diikuti dengan penataan bangunannya.
Selain tadi ya upaya-upaya perlindungan pribadi ya.
Untuk memberikan perlindungan yang lebih baik bagi para penyewa.
Apa yang menjadi hambatannya? Kita kan tahun 2021, setahu saya India. India ini kan mirip-mirip Indonesia lah.
Dan yang existing itu persisnya berapa?
Oke, Mbak Nizar, ini puasanya lebih lama nggak sih di Texas sana dibandingkan di Indonesia?
Hal ini untuk membantu meningkatkan fungsi metabolisme dalam tubuh.
Gitu. Nah, itu udah kesulitannya di situ.
Sudah bisa membentuk antibodi untuk mencegah terinfeksi dari virus corona.
Jumlah pemudik pada Lebaran 2024 mendatang ini diprediksi akan mencapai 193,6 juta orang.
Purnawirawan, tentara, polisi.
Mau mampir ke salah satu anjungan daerah? Nggak usah khawatir kena biaya ya, soalnya gratis.
Prinsip untuk meningkatkan kompetensi kami setuju, Pak.
Dengan judul pembahasan kita saat ini,
Angkanya, angka penganut Islam, agama Islam atau Muslim ini mencapai
Jadi kami dapat informasi dari warga di sosial media bahwa listrik ini mati hampir 2 malam begitu.
Kalau kita lihat positivity rate di nasional kan masih di atas 10% ya.
Sekarang ya tidak jadi RW ya sudah.
Atau justru sebenarnya seperti yang sedang viral juga nih.
Cak Imin keliling di Jawa Timur.
Ya maksudnya sebutan orang, ya biarin aja.
Hanya keluarga gue kan.
Untuk membangun ekosistem pabrik kaca dan solar panel.
Di sisi lain, julukan menarik lainnya tersemat pada kota ini.
Belakangan ini aksi heroik para petugas penanggulangan kebakaran dan penyelamatan Gulkarmat

Mahasiswa kan pejuang deadline juga, Mbak. Jadi ya stres, deadline-nya udah deket, ya udah kita kerjain dulu deh nanti.
PPI di sini, Perhimpunan Pelajar Indonesia.
Untuk sampai dengan akhir panen nanti kita akan lakukan penyerapan kembali.
Bukan hanya saya.
Sedangkan roster berwarna dapat memperkuat konsep desain modern.
Atau yang ada di dalam air di bawah bumi.
Dengan tetap melestarikan hewan hewan tersebut.
Atau hanya menggunakan alas kaki minimalis.
Sehingga kemudian itu bisa dialokasikan untuk menambal subsidi BBM gitu ya.
Jadi ajangnya juga sebenarnya banyak, nggak harus dari go-kart gitu. Oke.
Pasti Anda kenal beberapa bandara Indonesia memang dimodali oleh pemerintah Tiongkok.
Dan masjidnya lumayan besar.
Dibantu asistennya, tampak berbagai macam jeroan dalam kuali besarnya.
Pada pukul 11 waktu Indonesia Barat hingga pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Seperti yang terlihat ini ada salah satunya jalur kuning ataupun guiding block.
Aku tahu bahwa kita ada hotel di Indonesia.
Karena itu yang ketika Peace Generation didirikan, itulah yang ditemukan.
Mengisi waktu liburan dengan mendatangi tempat wisata sudah biasa.
Kenapa selalu ada saffron, Pak, di dalam makanannya?
Oh, bokap atau nyokap?
Melalui tim darat maupun udara.
Dan mereka juga masih tetap bisa menjual harga yang di bawah 1,5 juta rupiah.
Untuk melanjutkan perjalanan mereka ini bisa fresh kembali dan bisa selamat sampai tujuan.
Fenomena itu kan pemerintah ini telat. Nah, ini.
Dia bilang, "Jo, kita anak basket tuh harus pintar-pintar nabung ya."
Ini tuh aset yang paling kebal sebenarnya terhadap krisis.
Di mana banyak warga Australia libur kerja.
Hadir di Pengadilan Magistrat Ballarat.
Nah, sekarang alhamdulillah sudah ada sedikit perbaikan.
Ada bakso aci, batagor aci, cireng, cimol, bakso goreng aci, hingga citul ada di sini.
Karena film ini kan sebenarnya ditulis juga dari research yang panjang gitu.
Dan pengabdian Bidan Pita dalam membantu ibu dan anak warga pedalaman.
Jadi misalnya beberapa filmmaker datang ke suatu tempat atau landscape.
Cookers and water heating and those sort of aspects could really.
Selain Pistons tadi yang udah gue sebut.
Lalu selanjutnya kita akan panaskan kompor.
Jadi ya udah, kemarin puasa kebetulan pakai kelapa muda.
Tiga itu adalah perputaran rotasi bumi.
Owi udah pensiun 3 tahun ini sebelum akhirnya bikin GOR.
Misalkan salah satu pemenangnya adalah.

Nggak suka mengejar keramaian atau FOMO seperti itu.
Kita harus sekarang mendidik.
Jumlah puskesmas sekitar 10.200 di seluruh Indonesia.
PT-nya PT Cilangkap TNI Jaya.
Tapi memang kita tetap perlu harus waspada tadi terkait dengan peningkatan kasus COVID ya, kemarin saja hampir menembus kembali 10.000 ya untuk daily casesnya.
Kata siapa memulai bisnis butuh modal besar?
Nah, dalam kondisi semacam itu gitu ya, sesungguhnya yang menjadi korban utama adalah masyarakat miskin.
Kalau misalnya lu cuma bisa main satu doang, nanti lu jatuh-jatuhnya ya kayak si Cory Joseph lah.
Jadi kita tidak perlu mempertentangkan ya.
Itu masa pengerjaannya bisa 2 sampai 3 tahun.
Perbedaan istilah dari ketiga.
Selain itu juga mengimbau masyarakat untuk ikut melakukan kerja bakti.
Untuk saling menjaga hutan, termasuk juga korporasi ya harus bertanggung jawab begitu.
Yang bertambah karena terjadinya krisis iklim.
Dan kebiasaan-kebiasaan yang telah begitu mendalam.
Karena yang saya pahami majelis hakim yang mulia adalah wakil Tuhan di dunia ini.
Anda tinggal datang langsung ke Dinas Kependudukan dan juga Catatan Sipil di wilayah tempat domisili Anda tinggal.
Jadi mereka ternyata netizen itu sangat terkesan.
Terus aku tahu dia pemain double yang bagus.
Karena terkait dengan POA kan.
Dan untuk membahasnya sudah bersama saya melalui sambungan virtual.
Informasi yang terkait dengan entah bagaimana membuat wajah menjadi cerah.
Akan saya informasikan kepada Anda lagi bagaimana update-nya yang akan datang.
Mengembalikan uang itu kepada negara atau mengembalikan untuk dikembalikan kepada rakyat.
Dengan persiapan yang tidak terlalu panjang.
Main pasti kan di mesnya di lantai 2.
Tidak hanya di Jakarta, tetapi juga di daerah-daerah lainnya.
Director dan penulis naskah untuk teater ini.
Sementara harga Indonesia Crude Price ICP November 2022 adalah 87,5 dolar Amerika per barel.
Mendidik anak-anak muda kita nggak bagus.
Seporsi nasi Hainan dan bakmi dengan topping bebek peking panggang harganya Rp47.000.
Jadi ya jadi dari sma.
Karena gue sepakat apa pun, ini bukannya sosok filosofi ya.
Kedua, terkait Undang-Undang PDP yang kami dengar sudah dalam proses penomoran undang-undang, mudah-mudahan dapat segera diundangkan.
Betul. Gitu. Jadinya ya.
Don't forget to follow us on social media.
Para veteran yang menderita PTSD dan masalah tidur harus mengetahui bahwa ada bantuan yang tersedia.
Udah banyak banget pertunjukan offline yang digelar ya.
Toh memang amanat konstitusi itu juga MK.
Menurut dokter spesialis kulit, faktor penyebab munculnya mata panda yaitu karena pelebaran pembuluh darah.
Kayak Tinder atau sebelumnya Betalk, yang mungkin yang dulu pernah terkenal itu ya, itu udah pernah pakai.
Untuk ukuran paling kecil dijual per porsi Rp30.000.
Tetap kita yakin pertarungan akan.
Dan tapi mau nggak mau nih gue tuh kayak mungkin darah gue udah mengalir jiwa balap.
Atau sekitar 6 meter dari hadapan selama 20 detik.
Jadi nantinya tidak terlihat serius begitu untuk membangun.
Ya Bonville mah jarang kepanggil timnas.
Terkait soal kemarin memang di Piala Asia.
Catatannya ada 3,2 juta kasus.
Ribut gara-gara pemilu ya Mas. Pemilu.
Akan menjadi aset pribadi bagi siapa pun yang memilikinya.
Hal ini menyusul setelah pada hari Kamis kemarin Gunung Semeru mengalami 3 kali awan panas.
Itu waktu aku di Gresik.
Bisa melaksanakan tugas untuk negara.
Total koleksi tanaman anggrek di Gria ini mencapai 800 suku, 4.000.
Punya clothing sendiri kan, clothingan sendiri kan.
Seperti itu, dan memang tadi baru saja sudah lewat kereta LRT.
Di negara lain nggak ada tuh yang inflasi seperti di kita.
Lebih bagusnya sih kalau parkirannya ada di stasiunnya.
Jadi untuk dijaga Akim Elis pun.
Dengan petani Amerika yang lahannya ratusan hektar.
Penculikan siswa dari sekolah-sekolah di Nigeria Utara.
Mereka berbagi perbatasan darat terpanjang ya.
Indra menjelaskan seorang anak akan mulai masuk masa pertumbuhan pesatnya menjelang remaja ketika berusia 9 tahun.
Karena sekarang kita harus ingat, siapa yang saya beritahu ya?
Yang merupakan kedua kalinya dalam 30 tahun layanan tersebut tidak melaporkan keuntungan.
Jangan menggunakan sentimen, tapi rasional.
Saya terlambat tuh bukan kali ini aja.
Itu banyak banget teman-teman gue juga.
Sejak kemarin juga Pak Mahfud menyebutkan ada orang diduga.
Hampir semua balapan tuh harus pakai leher. Jadi.
Jadi bagi mereka yang punya zona merah, mengawasi anggotanya supaya tidak keluar.
また空港の職員の皆。
Oke, jadi sebenarnya olahraganya apa itu tergantung olahraganya mau ngapain dulu nih Mas Bram dan Mbak Mai ya.
Yang pasti bagi Anda yang belum terbiasa lari tanpa menggunakan alas kaki ini tentu harus butuh penyesuaian.
Kalau sampai serangan darat secara full force dilakukan.
Setiap harinya. Ia percaya jika infrastruktur dikembangkan dan regulasi diterapkan, jalanan akan menjadi lebih nyaman bagi seluruh pengendara.
Aku buka di sini karena aku datang di Indonesia, aku coba cari tempat makan makanan Afrika.
Untuk menu Nusantara, ikan bakar Makassar dan krengsengan kambing.
Nah, sebenarnya kalau mau batu bara bisa berkelanjutan sampai ratusan tahun.
Kemudian perut menjadi datar dan lain sebagainya.
Itu kita buat regulasinya.
Bukan melakukan sebuah verifikasi konten.
Mbak Bibip, secara hukum tata negara apakah penerbitan Perpu Ciptaker ini mengabaikan putusan MK?
Yang ada di Surabaya sejak Surabaya ada itu adalah kawasan.
Ya sudah, satu trigger kecil terjadi, efeknya domino.
Saya harapkan jadi jangan sampai inflasi kita naik lagi karena itu akan sangat memberatkan masyarakat.
Menyatakan bahwa yang disampaikan oleh majelis hakim ini.
Namun kereta terjadwal akan berangkat sekitar 1,5 jam lagi.
Tarif penitipan yang dipatok juga beragam.
Kalau kita yang di luar ini jangan salah ngomong lah.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Pertanyaannya, kenapa nggak jauh-jauh hari?
Sejak tahun 2021, Kemenkes juga telah mengembangkan platform Satu Sehat dan Citizen Health App sebagai bagian dari strategi transformasi digital kesehatan.
Dan pemakaman almarhum sendiri dilakukan secara kedinasan.
Saya dengan mudah dimanfaatkan oleh penyidik untuk mengikuti sebagian BAP dari Richard.
Untuk mencegah perpu ini.
Dari kilometer 36 menuju ke arah tol Cikampek ke arah Cipali.
Bagi banyak warga Australia.
Kalau tinggal di Melbourne.
Jadi memang menurut saya tentunya ini pasti sudah menjadi pertimbangan.
Kalau fair-fairan sih emang berat sih.
Banyak juga ada beberapa teman-teman Gus Durian juga bantu kita kok.
Kalau Avandi nyalon jadi capres.
Karena kan kita bencana nggak ada yang tahu.
Penginapan, tiket pulang pergi.
Atau justru kita berharap mungkin aja 5-1 5-nya untuk Indonesia membalas apa yang terjadi November ya.
Oleh karena itu, program-program yang memerlukan anggaran itu dipersiapkan di earmark di RAPBN 2019.
Kalau tadi Bang Ege bilang anak muda tuh perlu hati-hati juga kita menghadapinya.
Sehingga walaupun sudah katanya dicuci bersih dengan alkohol, itu tidak bisa mematikan virus ataupun bakteri yang menempel di stick tersebut.
Tapi ada batas maksimal dan juga prokesnya seperti apa.
Iya, jadi semua kartu Indonesia Pintar, kartu Indonesia Sehat, segala macam semuanya.
Jadi 3 paslon itu udah paling ideal.
Barong, kemudian piti-pitian. Ini juga suasananya musiknya musik gandrung ya, nari gandrung sama.

Laporan yang dikeluarkan pada bulan Januari tentang daging yang dibudidayakan.
Jadi kita bebaskan, tidak perlu izin gitu ya.
Dan apa yang kita lakukan jauh berbeda dengan apa yang kita lakukan bila mana kita berada dalam kerajaan sorga.
Tapi kan Mas Anies dan juga Caimin sih ketua umum partai ya, dan PKB dulu menyetujui juga sih Undang-Undang Cipta Kerja.
Di Sekolah Pelita Harapan Lippo Village.

Tapi sehari latihannya 4 jam dia.
Sejak dari awal sampai dengan akhir.
Soal komitmen pemerintah mengatasi dampak perubahan iklim.
Beberapa tahun yang lalu misalnya pernah seorang perempuan mengadu karena KDRT.
Ya, baru dibuka sekitar 3 minggu, kedai yang berada di dekat Taman Puring, Kecamatan Kebayoran Baru ini viral di aplikasi TikTok.
Yang disusun oleh Sam Dover dan Chase Occhiuzzi.
Jadi bentang alamnya di situ kita fokus di area di mana memang hutannya masih bagus juga.
Jadi nanti mungkin karena saya bukan pengamat politik, kita masuk sedikit ke situ.
Ya itu pun juga pengorbanan dari orang tua.
Sirloin karena memang kalau carnivores itu banyak yang lebih suka sirloin yang banyak fatnya.
Dia Panama Paper, apalagi Pandora, apa segala macam itu.
Ada cara penyampaian tidak benar.
Kampung Praijing menjadi simbol kemandirian warga Sumba.
Menikmati makanan ala Jepang dan Korea yang biasa dijual di restoran mewah, namun dengan harga yang terjangkau.
Iya. Kalau nggak boleh di sini nggak boleh ngerokok.
Nah, terus tuh pas di Augie juga udah sempet bilang soal masukan soal jadwal IBL nih.
Nah, mending kita tanya-tanya langsung saja bagaimana suasana Ramadan di sana.
Menyambut baik kehadiran posko ini.
Kondisi airnya itu akan berubah ya.
Mungkin itu yang nanti coba dilonggarkan apabila target vaksinasinya tercapai.
Setia kita yang lainnya lagi, yaitu Saudari Elisa.
Jadi karena sering kebanyakan kalau misalnya itu kan.
Tapi so far aman Kak, maksudnya nggak ada yang ngulang atau gimana?
Kuah heci mirip seperti perpaduan siomay dan mie rebus. Sausnya berupa kombinasi antara saus.
Ada daun salam, daun dewa,
Nah, seperti inilah Sisi Kota episode kali ini.
Saya sebagai seorang yang senior dalam hal ini, saya nggak mau dong negara saya begitu lagi.
Bangun tidur itu, kaki saya tuh nggak bisa lurus, Bang.
Kalau PSN, proyek strategis nasional, cepet kan?
Lalu kita akan taruh roti ini di atas.
Amin. Sehat selalu, Mbak. Salam untuk suami.
Dan juga masyarakat sendiri untuk mencintai produk dalam negeri, Pak?
Ambil sesuatu terdekat untuk melindungi kepala, sekali lagi wajah dari puing-puing yang berjatuhan dan juga pecahan kaca.
Jadi saya mau mengundang baik pendengar maupun juga Ayura.
Yang sering menganggap kita adalah diri kita ini orang benar.
Bertanya dalam hati dan pada kita semua.
Akhirnya seperti tadi Mbak Maifri udah bilang.
Di beberapa tahun ke belakang sama-sama.
Ya nyari relasi sih sebenarnya, nyari partner, ujungnya nyari pasangan sih ya yang pasti ya kalau dari Tinder yang match.
Ya, kalau bagi kami sih siapa pun itu sudah keputusan final STY.
Jadi ada polisi yang bantu kita ketika kita jalan di sini.
THR dan sembako untuk Mbah Minto.
Ngeri juga tuh kalau itu.
Tapi mereka juga membangun PLTU batu bara mereka secara masif.
Seperti itu. Rumah petak mungil berdinding kuning menyala ini.
Bukan pelatnas dari Menpora bukan, pelatnas PB.
Saya kan awam ya sama olahraga.
Oke, nah ini tadi sedikit disinggung kalau kembali ke Indonesia ingin booster.
Bukan berarti kemudian kita latah mengikuti jejak negara lain.
Ya kalau saya sih kalau begini-begini terus mending nggak usah lah, nggak usah teruskan.
Karena memang seedingnya ini masih cukup ketat nih, Chen. Kemungkinan sampai akhir nih, sampai.
Saya nggak menganggap itu arahnya ke PKB.
Cawe-cawenya, kemudian juga ada beberapa tokoh yang menyatakan ya lebih kepada ajakan untuk ya sudahlah.
Nah, itu yang paling banyak dibincangkan gitu ya.
Jadi menurut saya kita harus ada pendampingnya.
Tadi dihadiri oleh Capres ya, Pak Silih.
Diobati, datanya masuk situ, disimpan lagi di handphonenya.
Apakah tidak ada filmnya?
Dan ini sebenarnya banyak sekali sebenarnya, banyak sekali.
Nah, jadi latihan terus dibina sama pelatih saya di Bangka.
Dikata aja boleh ya. Tapi.
Pertama yang sebetulnya harus kita lihat adalah apa yang terjadi pada suku bunga di dalam negeri.
Berada di posisi top di pemerintahan yang menjadi support system Anda di Al Zaytun?
Kampung Kaum Pandak yang berada di Kelurahan Karadenan, Cibinong, Kabupaten Bogor.
Dan kalau ke satu lagi yang panjat tebing tuh bener-bener dipikirin gitu kayak.
Sebenernya pernah lawan lu wit di kejurnas.
Atau di Radio Advent Suara Pengharapan.
Lebih besar dari koalisi pemerintah yang sekarang, cuma 261 kursi.
Katakanlah kalau untuk padi dia menghasilkan 1 ton padi diberikan insentif Rp500 per kilogramnya misalnya. Jadi
Dengan dukun. Tapi kalau misalnya kita pesulap,
Jadi gue harus berpikir, gue punya kekurangan ini, kaki gue udah bekas dioperasi.
Karena dari 5.500 sekian itu masih tersisa hingga data yang kami terima terakhir itu 4.000.
Pentasnya Butet. Kamu boleh loh.
Dan ini sudah kami sampaikan saat kami bertemu langsung dengan Kepala Badan Pangan.
Pak Hadar, kalau melihat dari pengalaman Pak Hadar saat itu.
Karena perkuliahannya tuh bisa online, bisa offline, kita bisa milih gitu.
Saya membaca surat-surat Joy Hester.
Ini kita lakukan prioritas.
Lagi paling panas nih sekarang nih. Belum beres gue. Dia.
Yang disampaikan ya bahwa ada negara-negara tertentu yang sudah boleh masuk.
Survei dari PPIM terakhir itu adalah tentang.
Kemarin udah coba sih sekali.
Karena lapisan luarnya masih utuh.
Homestay ini tak hanya sekedar penginapan, tetapi juga tempat tinggal pemiliknya, Nurmaniar.
Ya nanti keputusannya ada di pengadilan.
Kami persilakan kepada Capres nomor urut 2.
Tetapi kalau kita punya standar tinggi, misalnya tahun depan.
Harus punya kedisiplinan bermain.
Terakhir Bu Nadia, perlukah kita yang mendapatkan vaksin AstraZeneca ini untuk mengecek ke rumah sakit untuk memeriksakan kesehatan?
Jadi kalau kita pertama berbicara terhadap UMP untuk satu orang saja itu bisa jadi cukup.
Itu sekitar dari 315 sampai 400 nanometer.
Manuk londo adalah sejenis burung hasil perkawinan antara burung puyuh lokal dan burung puyuh Prancis.
Saya mau menyapa Pak Effendi Ghazali, Bang Ege sudah bergabung ya?
Bisa diajak Nyunda kalau lawan bicaranya Nyunda banget, Nyunda banget.
Sementara untuk tiket parkir kendaraan dikenakan biaya sebesar Rp10.000 untuk mobil dan Rp5.000 untuk motor.
Kalau Pak Prabowo yakin sama Erick.
Namun saat ini kondisinya cukup memprihatinkan.
karena pneumonia bukan hanya menekan angka kesakitan dan kematian akibat pneumonia
Petani padi ini harus meminjam uang dari tetangga untuk membeli beras dan galon untuk air minum.
Ku 18.
Bagaimana saat ini sebetulnya roda perekonomian bergerak di sektor hilir, dalam hal ini adalah mereka yang bergerak di sektor UMKM, begitu.
Namun, kesenjangan yang signifikan.
Jadi kayak gue mutusin yaudah gue main bola aja deh di sekolah gitu.
Oke, dan ini areal ini semua masuk ke dalam ring 3 dan
Dan nanti biar suara waktu pencoblosan biar bisa kepilih suaranya menjadi banyak.
Untuk membantu menyehatkan pencernaan.
Barongsai sendiri sudah ada sejak ribuan tahun lalu.
Kepada beberapa pembayar pajak atau agen pajak terdaftar.
Serta juga anak-anak yang masih kecil.
Kakak kelas terhadap adik kelas, anak yang bertubuh besar terhadap anak yang bertubuh kecil.
Sehingga pencemar-pencemaran sudah dipastikan tidak ada di obat.
Tentunya masyarakat sekali lagi tidak perlu khawatir begitu ya, karena ini sudah lewat begitu ya dari apa yang sudah tadi Ibu sampaikan.
Tetapi disajikan dengan tampilan yang menarik serta ikonik.
Apa segala macam. Permintaan kuota pasti akan naik. Oh, oke.
Dan apabila Anda mempunyai pertanyaan.
Agar susu steril, kemudian dipanaskan dalam suhu 70 derajat Celcius.
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam 1 Korintus 6 ayat
Soalnya di dalam kalau kita bilang ada ember biru tadi.
Dan Presiden juga sudah menyatakan ini akan diperluas.
Dia minta core-core-nya Spurs pindah ke Sixers semua anjing.
Setelah kami mendapatkan data tentang obat yang sudah pasti tidak memenuhi standar.
Ampela, ayam, tahu, telur burung puyuh hingga jengkol.
Demikianlah pendengar setia, kita baru saja mengikuti ruang komunikasi keluarga.
Masih mendapatkan informasi dari masyarakat.
Andakara Prastawa Dhyaksa terlebih dahulu membela klub Aspak Jakarta pada tahun 2011.
Acara ini merupakan acara tahunan terbesar di Australia.
Itu harus merupakan rangkaian dari kejahatan asal.
Terus juga ada career talk juga.
Karena takut menginfeksi ke tikus yang lain.
Ini merupakan langkah awal karirnya sebelum masuk liga profesional.

Jadi yang kita harap juga attendees-nya itu bakal diverse.
Jadi ide ini juga mungkin perlu sebagai alternatif ya dalam rangka restructuring dari keseluruhan BUMN karya ini.
Tapi faktanya produksi ditargetkan meningkat.
Tahun lalu masih main kan.
Bangun dialog di masing-masing perusahaan untuk dibicarakan.
Dengan Haris Suhendra selaku manajer senior Korkominus.
Menugaskan kepada PT Line.
Tersebut dan juga apa namanya melihat.

Setiap kuota dan jumlah jamaah haji itu kan dipersiapkan berbagai layanannya itu sesuai dengan kuota yang telah diberikan oleh pemerintah Arab Saudi.
Dalam bahasa Indonesia adalah pelayanan dan dukungan sosial.
Menurutnya, ASEAN akan menjadi pusat ekonomi dunia dan mitra dagang yang baik bagi negara-negara di Uni Eropa.
Dan kita tahu semua bahwa di daerah Jakarta kita belum bisa mendefinisikan pasti jalurnya.
Nah, itu jangan dibiarkan seperti itu.
Sebenarnya kalau kita punya waktu banyak nih, kita banyak lagi yang mau ditanya.
Menurutnya, heboh kereta bekas Jepang ini diawali oleh
Kenapa? Ada kecepatan yang berbeda di jalan raya tersebut.
Itu juga awalnya nggak langsung beli, jadi.
Nah, oleh sebab itu, maka alternatifnya adalah.
Nah, itu yang sangat kita sayangkan sekali.
Anies Cak Imin ini kan kemarin tuh.
Dan hanya boleh dipakai di area yang terbatas.
Meniatkan untuk menyelesaikan masalah.
Tersimpan di Museum Pusat Sejarah Raja Abdul Aziz.
Dari Mas Adit buat Kak Riko.
Padahal pas juara All England, Owi masih dibully. Lebih enjoy.
Ya, Maggie, memang tiga bakal calon presiden baik Ganjar Pranowo, Anies Baswedan dan juga Prabowo Subianto.
Nah, jadi tidak hanya nasi ya.
Salah satunya adalah dengan menonaktifkan informasi tentang kondisi lalu lintas.
Nah, sejak Februari kemudian pemerintah melakukan.
Kita taburkan wijen pemirsa di atas adonan yang tadi sudah saya susun.
Dan ini saya kira tidak bisa dielakkan karena kemudian.
Misalkan nih, semuanya dimasukin begini aja sampai ikut cetakan ya bisa-bisa aja jadi kerupuk kuning.
Di persidangan, jaksa mendakwa.
Pengen instan gitu ya, jangan pengen instan ya.
Yang sono bilang ini tidak sesuai dengan hukum acara yang berlaku secara universal.
Jadi dari seperti itu ternyata oh rasa tidak berubah dari dulu sampai sekarang.
Mereka bahkan berjualan sampai ke provinsi tetangga.
Yang ketiga harus ada konektivitas dan integrasi tadi.
Masakan rumahan sederhana dengan petis, bawang goreng, dan cabai ini cukup membuat kangen kampung halaman.
Jadi kami betul-betul melakukan proses screening yang insya Allah lebih baik.
Iya, benar. Engagement ini kan isinya adalah respon publik.
Ya karena mungkin udah dari dulu juga sering sih belanja ke sini juga.
Untuk mengenang peristiwa tersebut, sebuah monumen Tugu Proklamasi didirikan di perempatan Jalan Siliwangi di pusat kota Cirebon.
Oke, prosesnya terus dilakukan untuk validasi dan upaya-upaya lain termasuk mitigasi agar tidak kemudian dampak besar berlanjut begitu ya Mas Aryadi.
Nanti tahap berikutnya 2024 sampai 2027 alat-alat canggih.
Aku harus berdoa, sama ya aku harus berusaha gitu.
Karena itu biar gampang privatnya, latihannya juga.
Dari Rp2.000 sampai Rp100.000.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Deli Serdang.
Atau dijajakan secara berkeliling.
Ini akan mengurangi jumlah jemaah haji yang wafat di sana gitu ya. Nah,
Jogging atau lari santai dan berjalan kaki merupakan salah satu jenis olahraga sederhana.
Lu gitu. Levelnya ya masa mau segitu-segitu aja gitu harus.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.
Dua, menerima surat dakwaan penuntut umum nomor register perkara PDM 246 garis miring JKTSL garis miring 10 garis miring.
Karena nembak ini nggak bisa apa ya, nggak bisa mengekspresikan kalau menang atau kalah gitu.
Selain jenis motor kecil hingga motor besar.
Dulu waktu ospek itu tuh kayak gue nggak tahu juga mereka tuh
Jadi saya kalau diem malah gampang masuk angin saya.
Jadi kan kemarin, nah ini kita lihat ya.
Hampir 5 tahun. 5 tahun tuh udah bisa baca.
Sementara untuk Israel Palestina aja gitu yang konfliknya sudah berjalan.
Ya hype-nya sih menurut gue.
Ini khusus memang untuk cetacean.
Hubungkan antara Semarang ke Sayung ke Demak. Jadi ini yang jalan yang merupakan jalan nasional yang
Walaupun levelnya 3, tapi positivity rate DKI itu masih 8.
Terus ya jadinya cocok aja sih.
Terus juga di sini ada bawang batak, juga ada rias nih.
Setidaknya ada dua hal yang ingin Irfan wujudkan lewat PWA.
Dia bercerita tentang suatu hari ketika dia dan keluarganya sedang sarapan.
Untuk menuju ke stasiun Bandung.
Lebih apa ya, lebih dalam lagi gitu.
Juga yang di hilirnya bisa kita kontrol bersama.
Setiap hari bergantian main, ada yang free, ada apa.
Nah, ini yang cenderung tidak memantik perbincangan di publiknya, pendukungnya.
Lalu imanmu makin bertumbuh.
Setuju apa nggak setuju?
Waktu yang seri Jakarta sama BPJ.
Begitu, yang tepatnya di pintu Bali.
Ketika harus ada verifikasi, berarti saya kan harus kulonuwun dulu.
Ya, Mas Toto, kalau kita tadi sudah baca beritanya, kita tahu seperti BUMN karya mulai dari Waskita, Wika, Adi, dan PTPP.
Bahan yang digunakan yaitu mainan karakter, tutup pentil, tang potong, bor, dan lem.
Banyak orang berpikiran dari mana sebenarnya dana didapat oleh Zaitun dengan segitu besarnya.
Sekarang PDAM itu merencanakan supaya pemenuhan air bersih di Jakarta ini.
Berarti tidak ada yang namanya membayar denda.
Saya melihat kinerjanya secara umum ya dari 15 menteri yang ada di 14 kementerian.
When the refunds have gone. What is important.
Organisasinya baru saja meranking 25 maskapai penerbangan teraman.
Stasiun Cicalengka ini seperti apa kondisinya, Pak?
Menurut Okto, hal-hal yang berkaitan dengan aturan permainan, naturalisasi pemain, dan semua kontroversi yang terjadi selama SEA Games perlu dibahas serta dievaluasi untuk pergelaran SEA Games 2022.
Apa dibikin tim sendiri-sendiri gitu.
Sudah, kita sudah punya datanya ya.
Maka itu menghasilkan letusan konflik agraria.
Artinya nanti teman-teman.
Nah, selama di hotel karantina maka para wisman itu ya menjadi tanggung jawab kita.
Tapi kalau teman teman sendiri yang dari berbagai belahan dunia melihat puasa atau bulan Ramadan yang dijalani oleh Miki sebagai muslim seperti apa?
Ini akan dari jam berapa sampai jam berapa untuk tanggal 14 Juni?
Kemudian juga ada penyidik senior lainnya yaitu Ambarita Damanik yang mana ia sudah bekerja di Komisi Pemberantasan Korupsi sejak tahun 2005 lalu.
Kan kalau senapan tuh pakai teleskop Om ya.
Dan itu kan patokannya dari mana kita nggak pernah tahu.
Apakah kenaikan HET ini memang dibutuhkan pasar saat ini, Pak?
Kemudian didamaikan, tapi tanpa merespon lebih lanjut bagaimana memeriksa.
Menurut lo apa ya, gairah pembalap cewek dulu sama sekarang tuh beda beda nggak sih?
Karena itu secara spesifik ada istilah school bullying yang kemudian berakibat juga sedemikian fatal.
Sahabat pendengar, dalam situasi apa pun, 10 perintah hukum Allah tidak akan pernah berubah atau diubah.
Akan berpengaruh pada elektabilitas dari kandidat yang bersangkutan.
Kemudian cadangan pangan sudah.
Saat berpuasa, kondisi tubuh berada dalam keadaan kurang asupan, baik itu cairan maupun makanannya.
Oh, ini jarang loh, biasanya kan orang kalau ditanya anak lu pengen jadi atlet juga gak?
Mudah atau sulitnya tergantung ketahanan diri sendiri.
Sup krim ayam jamur lengkap dengan roti panggang.
Protein nabatinya berasal dari kacang-kacangan.
Perusahaan-perusahaan juga sudah berkomitmen mengurangi emisi secara bertahap ya.

And that will give us additional capacity. But
Karena apa pun omongannya mungkin nggak akan dipanggil ya kan.
Nah, harapannya guru saya ini menyampaikan kepada siswa yang diampunya.
Terkait dengan bagaimana para pelaku freelance ini bisa mengatur keuangan.
Setelah puas berkeliling jantung kota Bandung, saatnya mencari takjil.
Jadi hasil survei itu memang karena kualitas dokternya, soft skill dokternya.
Tanda petik hanya pasal penculikan, penganiayaan, dan pemerasan.
Di tahun 98 kita mengimpor beras 6,4 juta ton dan kemudian diikuti jatuhnya Presiden Soeharto.
Nanti kita jemput dan kita setelah mereka kembali kita kirim kembali lagi ke mereka.
Jadi produktivitas misalnya kalau rata-rata 5,1 ton per hektar misalnya untuk padi.
Ya, kebakaran yang disebabkan di Indonesia ya, terlebih di DKI Jakarta itu penyebab pertama memang listrik.
Apakah benar ini membidik konten kreator atau tidak?
Kadang-kadang emang cuma butuh apresiasi ya Tan ya.
Dalam kasus ini yang mungkin terlibat sebagai sebuah sindikasi atau sindikat.
Jadi kita tahu biar mereka ke mana.
Saya kira juga ini ide yang menarik dalam konteks bahwa kemudian keuntungan yang bisa didapat nantinya tentu kan tadi yang saya bilang.
Pengemudi atau orang yang kelelahan akan ditandai dengan sering menguap.
Bagi konsumen yang itu dekat sumber gas alam gitu ya.
Gitu kan. Sekarang tepuk tangan lagi, diramein.
Hingga 17 juta tahun silam.
Pasti ada imigrasi di sana, ada juga instansi yang lain.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Mencoba menu baru berbahan dasar daging kalkun.
Kemudian panggang dalam oven selama 20 menit.
Kali ya. Musim kemarin. Kali ya. Setiap shot clock habis dia selalu masuk. Kalau shot clock habis gak masuk.
Karena kalian udah siap buat mendapatkan kehidupan cinta yang baru.
Masih soal jajanan Tiongkok, dimsum, somai, cakwe memang termasuk jajanan kuliner yang terinspirasi.
Itu khusus buat orang yang punya penyakit Bell's palsy, dia sensitif sama suhu.
Makanan dan minuman buah-buahan unik ada di kota Tasik.
Jadi besok Pak Mahfud akan lebih banyak mengkritisi kebijakan ekonominya Pak Jokowi atau melanjutkan kebijakan ekonominya Pak Jokowi atau bagaimana?
Tapi kalau untuk air minum kita harus rebus dulu sampai mendidih.
10 aturan yang sama inilah yang dia benci.
Ajang lomba lukis bernama Payung Gelegar Nusantara ini digelar secara online pada Rabu lalu dan diikuti oleh berbagai kalangan, mulai pelajar dan mahasiswa serta para seniman lukis.
Katanya terkenal juga ya pelatihnya siapa? Coach siapa?
Jadi kita tahu beberapa vaksin yang sudah ada.
Di drifting belasan, di slalom juga ada, tapi kayaknya masih di bawah 10.
Menurut gue gila nih, gila, gila, gila.
Ya, memang ini harus diingat sekali lagi untuk publik bahwa dari kemarin tanggal 12 hingga tanggal 26 uji coba hanya untuk stakeholder.
Perbedaannya apa dari proses pembuatannya, Mas?
Ada juga yang menjadi perbincangan hangat.
Saya punya korek dua, Om.
Karena mereka itu kan di bawah 5 tahun.
Tanah secukupnya. Ini untuk menjaga agar tanah liat tetap terjaga jumlahnya. Insya Allah. Jatuhnya sih nggak sakit. Malunya. Kami selanjutnya
Kemudian korporasi korporasi besar yang kemudian dengan keserakahan mereka untuk mengakumulasi modal.
Agar daun pandan selalu segar, Tony menanam daun pandan di pekarangan belakang rumah.
Perjuangan dapat yang manis-manis.
Sekarang kita masuk tebas episode keberapa juga kurang tahu ya saya.
Seorang tokoh pemuda Cirebon, Jawa Barat bernama Sudarsono
Misalkan ada batasan maksimal berapa.
Pak Jokowi mengeluarkan perpres yang bagi kita mengejutkan ya.
Tapi kan tadi kan sempat bilang kalau misalkan ketika di Satya Wacana itu.
Oke, ini Bu Dewi, kita bicara soal bagaimana suasana Ramadan di kota Denmark.
Kini saatnya saya melanjutkan perjalanan menyusuri Tol Cisumdawu
Karena ini semua bisa dilakukan oleh artificial kecerdasan artifisial.
Kita bagi menjadi rumah sakit paripurna yang paling tinggi sebagai rujukan.
Ngerasain nggak ada buat lo dengan status sekarang nih?
Dijerat juga gitu, nggak boleh.
Ia lalu membenamkan kain berwarna jingga yang berisi telur-telur nyamuk Aedes aegypti berwolbachia.
Artinya perubahan yang mendasar atau perubahan yang baik.
Nggak mungkin datanya ada kalau nggak ada angketnya.
Apalagi puasa Ramadan ya bapak-bapak.
Yang dikasih snack itu biasanya yang butuh makanan biar makin cepat besar.
Kepada calon presiden nomor urut 2, Bapak Prabowo Subianto.
Orang tua pelaku tak kuasa menahan tangis di depan makam anak mereka.
Meskipun kepekatannya tidak setebal atau sepekat 2 hari yang lalu.
Nggak sih, ternyata susah, mendingan balap.
Di jalur tol Cikopo Palimanan ini memang berbeda dari tahun sebelumnya.
Tapi kalau saya kan dari nggak minus nih, tiba-tiba minus, ya kita tinggal nyeting kacamatanya aja. Ah.
Dan juga menerapkan teknologi untuk membantu mitigasi aneka potensi.
Kita sudah mempelajari bersama empat perintah pertama.
Allah memberitahu kita dalam firman-Nya yang suci.
Maka keuntungan terbesar adalah rumah tersebut.
Karena kalau bicara orang yang tidak suka judi.
Datang lagi kemarin, berarti ya 2 tahun kemarin, nah ini datang lagi.
Apakah memang masih menjadi salah satu pilihan rumah menjadi investasi, Mbak?
Karena apa? Stok beras selama ini setelah panen raya.
Mobilitas kita dan kembali menguatkan protokol kesehatan kita.
Subhanallah, benar-benar terasa bagaimana atmosfer ketenangan dan juga kenyamanan beribadah di Masjid Namira.
Wawancara itu terlalu cozy gitu ya. Nah, ini.
Koleksi naskah-naskah tersebut terdiri dari Nahwu,
Juta itu ketahanannya paling 12 hari ya, Prof. Gitu.
Iya, jadi kalau di Kazakhstan itu memang sempat waktu puasanya itu terlambat.
Pengesahan RUU Kesehatan ini merupakan salah satu langkah dari transformasi kesehatan.
Itu menjadi seperti apa ya, masyarakat menilai itu suatu yang salah gitu.
Karena kalau saudara tahu apa material yang digunakan untuk membangun kota itu.
Memang yang dapat kita lakukan hanyalah seperti itu.
Ya, baik. Lalu Rio dari Detik, kemudian dari cnnindonesia.com, ini mungkin menjadi pertanyaan terakhir untuk saya yang ingin saya konfirmasi kepada Anda.
Pada Minggu pagi, mereka beramai-ramai mencabut tanaman.
Yoi. Kalau target pribadi gue ya final lah, final.
Untuk bumbu seperti jahe, kunyit, lengkuas dihaluskan.
Nah, jadi kalau mengalami sleep paralysis, ingat, Anda sedang sangat kurang tidur.
Nanti akan kita campurkan bersama dengan seluruh bahan-bahan yang ada.
Ataupun menggunakan teknologi digital seperti ini.
Bahwasanya Belt Road Initiative ini merupakan strategi dari pemerintah Cina.
Di mana si komunitas tersebut juga membuat cerita mereka secara fiksional.
Untuk memeriksa kondisi kerja sistem rem sebelum berkendara.
Dan kita harapkan dengan sistem yang sedang dibangun ini bisa.
Lalu kemudian perbedaan itu seolah kemudian hilang begitu saja, kemudian bisa terhapus begitu saja atas nama rekonsiliasi dan juga persatuan.
Jauh dibandingkan dengan ketika waktu beras mengalami kenaikan yang signifikan di harga 17 hingga 18 ribu rupiah per kilogramnya.
Ever since, baby, on baby, You know, ain't nobody.
Ada banyak momen dan berkah yang kita tunggu-tunggu di bulan Ramadan.
Hubungan berpasangan, komunikasi adalah hal yang penting.
Dan ketika kawan-kawan kades sudah bersusah payah.
Apa langkah strategis paslon?
Dan walaupun sedikit waktu.
Dalam arti bahwa misalnya semua BUMN karya itu bermain pada sektor yang hampir serupa begitu ya.
Untuk pembangunan Rempang Eco City.
Awal tahun 2023 ini saya sudah syuting di NTT.
Apa yang menjadi penyebab rambut rontok?
Kedua adalah kewajiban dari industri untuk menegakkan quality control.
Wah, ada banyak kuliner di sini, gorengan-gorengan.
Lalu sidat digantung untuk menghilangkan lendir.
Karena penumpang itu kan tidak hanya yang segar bugar saja sebenarnya.
Ya sama semua gitu kemampuannya Om.
Produksi Indonesia di tahun 2004 ini memang ada info baru ya.
Termasuk investasi bodong juga ya, Bang?
Jadi Pak Presiden itu perintahnya luar biasa.
tanpa membeli lebih dari dua puluh lima dari budjet mereka
Nah, ini adalah tujuannya untuk menggabungkan kerjasama di bidang darat.
Yang kebetulan mereka memang sudah tinggal di Copenhagen, nah sholat bersama-sama.
Hal ini pun digunakan juga dalam seni bela diri yang populer di Singkawang.
Karena itu SMA SMA gaul lah pada masanya.
Pada tahun 2021 yang lalu telah bersepakat bahwa kriteria visibilitas hilal.
Ya, tentunya dalam proses validasi yang kita lakukan.
Menyelam, saya suka sekali menyelam di sini.
Secara kasat mata aja deh, nggak usah analisis hukum yang terlalu mendalam pun.
Padahal tambang-tambang yang benar-benar patuh itu banyak loh.
Ia juga akan menyediakan benih bagi kamu.
Yang lain dulu karena juga ini kan udah deket.
Asing di Arab Saudi adalah mereka yang ekspatriat atau.
Menarik ya Chen ya. Tapi Kak, salah satu yang bikin menarik gue adalah ini Kak, yang lapangan South Park itu Kak. Yang kecil-kecil tapi menarik banget ya. Ya.
Salah satu perguruan tinggi di Surabaya ini juga berinovasi dalam fasilitas.
Sebenarnya mungkin tidak 2 malam, Mbak.
Karena kemarin sempat agak ada memerah di bagian mata.
Beberapa faktor yang mempengaruhi misalnya kebocoran pada pipa distribusi,
Saat ini mabuk di tempat umum bukanlah tindakan kriminal lagi.
Nah, kemudian yang sekarang diterapkan identifikasi tadi dengan menggunakan KTP dan KK.
Itu ketika dia menemui korban, dia mengimbangi korban ajak pergi untuk membersihkan salah satu rumah dari pelaku dengan upah 50.000.
Menggunakan musik sebagai sarana ataupun juga strategi untuk menarik penumpang.
Gue kan mau makan minum apa juga bebas dan kapan pun bisa.
Ya, apalagi kalau di ruangan tertutup ini sangat sangat diawasi oleh pemerintah Saudi.
Atau kita juga belum punya banyak contoh-contoh bagaimana konservasi itu sebenarnya bermanfaat langsung.
Especially in small business, but mums and dads are individual taxpayers as well. It's
Ya biar mereka yang lihat gitu loh. Karena ini ngaruh ya.
Yaitu harga kontrak rumah di Indonesia secara umum memang relatif.
Sehingga kalau dia mau menabung uang muka, katakanlah 20% dari penghasilannya,
Satu hal yang perlu diingat adalah.
Bagaimana kita bisa mengatasi hal ini, Mbak?
Kelengkapan fasilitas dan paket-paket yang ditawarkan mulai dari menu makanan hingga tes PCR.
Dulu permainan ini disebut tek-tek.
Yang membeli sapi dari desa tetangga dan membawa sapi itu ke rumahnya.
Jadi kayak awal tahun tuh pasti pede, awal tahun aku agak.
Emang gak enak banget ya kalau asam lambung tuh udah naik, perut kembung, ulu hati nyeri, malah.
Bergabung dengan klub Pelita Jaya Bakri Jakarta.
Dan susutnya otot 1% itu sama dengan penurunan fungsi 3%.
Contohnya saat kita tersenyum, yaitu ada kerutan pada area tepi mata.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita jelang debat cawapres adu gagasan atau adu gimmick.
Banjir ini adalah banjir pertama setelah kemarau panjang.
Akan diminta merayakan di daerahnya masing-masing.
Min, ini sebelum kita ngomongin ini nih.
Nama Ubi sendiri terinspirasi dari nama panggilan pemilik kepada ibunya.
Saya bersihkan dulu. Bismillahirrahmanirrahim.
Tidak ada jaringan jual beli organ tubuh di Kota Makassar.
Emang pemain basket pasti disebutnya Abbas.
Dari hasil kunjungannya, Ombudsman segera mendalami informasi.
Satu persatu transformasi yang dilakukan, mulai dari pilar, enam pilar itu.
Internal Polri. Kita akan lihat mudah-mudahan.
Ke polisi. Apakah ini mungkin juga dilakukan di Indonesia?
Tapi emang berdasarkan aturan tuh.
Aman di komunitas kita. We do have to work towards.
Dengan acara yang telah kami persiapkan bagi Anda dan keluarga.
Jadi kita melihat bahwa jangan sampai apa yang disampaikan Pak JK.
Padahal, tingkat partisipasi olahraga yang tinggi.
Siapa sih yang gak tahu kuliner satu ini?
Di mana Air New Zealand ada di nomor 1.
Jadi mereka dari bawah terus ke atas gitu.
Semoga sajian tadi bisa menjadi inspirasi hidangan Anda di rumah hari ini ya.
Terima kasih sudah berbincang sore hari ini, Hilman.
Kita dikasih data untuk mensurvei masyarakat.
Cuman ya jadi dibawa happy aja lah buat julukan itu. Dan pastinya balik lagi harus tanggung jawab dengan julukan itu.
Dan kebudayaan itu bukan satu.
Biasanya per hari itu biasa buat sampai berapa, Mas, sebelum ada pelarangan ini, Mas?
Kalau melihat dari kemenangan di Toronto International Film Festival ini kan apa ya, sutradara apa gambarnya justru.
Eranya LeBron akan bilang LeBron the GOAT.
Nanti kita bisa main-main ke Copenhagen, ke Denmark.
FIFA Safety and Security Stadium Regulation ini bisa berjalan gitu.
Untuk mengejar percepatan vaksinasi menurut Siti Nadia,
In the near term, what I'm calling on the state and federal governments to do.
Buat temen, buat saudara.
Lebih enak dan setelah lari pun juga nggak ada keluhan sakit apa pun gitu sebetulnya.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Nah, kita 5% saat ini gitu.
Bukan hanya itu, monyet juga menghamburkan isi kotak sampah di setiap rumah warga.
Kurang nantinya menimbulkan masalah baru lagi gitu sih.
Pemesanan kue keranjang ini membludak menjelang Imlek.
Saya pun harus membayar tiket masuk Rp10.000.
Ini kita nama gamesnya setuju nggak setuju kak.
Merasa hal seperti itu, gue juga ya berarti sama ya.
Selalu untung terus. Biasanya seperti itu, mereka akan ada pola seperti itu.
Tapi penggunaan teknisnya, menurut saya DPR berhak memanggil Sri Mulyani.
Oleh sebab itu perlu juga ditingkatkan akses terhadap pelayanan kesehatan dan juga tentu saja edukasi terhadap mencegah berbagai penyakit ini.
Dalam hal begitu bertanding mungkin ngobrol sekali sama pelatih.
Beberapa klinik kecantikan biasanya menyediakan jasa konsultasi gratis.
Unfortunately, whilst mass strandings have been around for a while, we still haven't really been able.
Emang kurang diperhatiin sama pemerintah, Mas Owi?
Kulit gue gosong kayak gini karena basket, Bo, asal lu tahu.
Atau setiap setengah jam sekali, karena saya juga sempat baca informasinya.
Yaudahlah, bolehlah coba gitu.
Jangan berharap kalian akan melihat pendekar terjun tanpa parasut.
Karena sebagian besar dari surplus ini untuk kepentingan subsidi buat rakyat. Ya.
Pada Kamis, jumlah korban tewas dilaporkan telah melebihi 20.000 orang.
Right of ways adalah milik pemerintah dan diwajibkan steril.
Kupat tahu merupakan variasi lanjutan dari sajian ketupat yang sudah ada sejak abad ke-15.
Jadi salah satu tempat favorit kutu kasur dan tungau.
Nah, sejak dari 2021 kemudian mulai melakukan pelonggaran-pelonggaran.
Maka saran saya bagi masyarakat adalah fokuslah pada produk-produk investasi pendapatan tetap, terutama yang memberikan bunga.
Seperti keluarga Muhammad Zainuri yang berasal dari Jambi.
Tapi seperti yang tadi sudah saya sampaikan, ada syarat yang harus dipenuhi.
Niatnya apa? Niatnya adalah menjaga dan melestarikan budaya Keraton Yogyakarta.
Ya, bener Niki yang main.
Adalah Makmun, salah satu penjual ikan di Pasar Pabean yang sudah berjualan lebih dari 20 tahun.
Fasilitasnya memang di Crimea.
Sehingga ia ikut aktif dalam berbagai kegiatan perdamaian.
Baik, baik. Saya kembali ke Pak Hilman.
Jadi ada beberapa program juga khusus untuk lansia agar mereka lebih bisa menikmati proses ibadah haji ini.
Pertemuan antara Trans Jawa dari utara maupun selatan.
Tentang registrasi dan identifikasi kendaraan bermotor.
keramahan penyambal brambang ini juga bisa dipakai untuk makanan pahit dan makanan pahit di sini ya
Musim penghujan turut mempengaruhi pendapatan karena membutuhkan bahan bakar yang jauh lebih banyak dibanding musim kemarau.
Kalau jualan seperti ini ya kurang laku, nggak ada lagi.
Dan istirahat untuk menjaga kebutuhan cairan dalam tubuh.
Bagaikan beratraksi di sirkus.
Untuk dosis 1 mencapai 49% dari total sekitar 1,14 juta sasaran.
Terus ada si gimana mereka ntar connect sama si Julius Randle kan.
Dan terakhir kemarin kami juga coba menggandeng salah satu fashion designer, Putra Ramadan.
Kalau kayak seperti ronsen dan lain sebagainya sudah bisa dilakukan di puskesmas.
Be used to treat some kinds of chronic.
Ketika menghadapi berbagai bencana hidrometeorologi.
Kalau enggak mampu betul, angkat tangan betul, ngomong.
Kemudian yang di Malaysia yang THC-nya tidak terlalu tinggi seperti di Indonesia.
Hanya itu maksudnya bumbu-bumbunya itu pas, dagingnya juga banyak dan harganya murah.
Kini ditangani oleh Ami Amabel.
Nggak tahu katarak, dikirain min aja gitu.
Apalagi kan saya waktu itu emang rookie nya rookie sendirian kan.
Karena kak bunda, kakak Kapang yakini.
Direalisasikannya negara Palestina gitu ya.
Sekarang nggak pakai HP lah biar bagusan dikit. You know.
Kita tuh jadi lebih aware dan mindful.
Liz Ritchie mengatakan transisi ini dipicu setidaknya sebagian oleh meningkatnya biaya kehidupan.
Ayam, anjing, kucing, kambing, dan yang
APBD berapapun dihabiskan gitu kan.
Apalagi Pak Jokowi dan Mas Ganjar kan berasal dari PDI Perjuangan.
Menurut kalau saya lihat, pernah saya temui, pernah juga berkomunikasi.
Ndak papa yang keluar dari mulut Mario.
Di tahun 2023 ini adalah tahun ujian bagi ekonomi global maupun ekonomi kita.
Diterapkan dengan mengurangi konsumsi.
Ini dari tim sukses, Mas, yang datang.
Mungkin Mas Mark dapat menjelaskan secara ringkas itu?
Keterbatasan fasilitas dan sumber daya manusia menyebabkan belum berkembangnya usaha Alan.
Pola yang sebaiknya keterlibatan presiden aktif, ya kan?
Well, Lionel Messi may not be able to produce a 90-minute magic show any goal. Well, just watch him here.
Maka di masing masing daerah itu juga akan mengalami tidak kenaikan terlalu tinggi.
Telah mendaftarkan diri untuk mengikuti pemungutan suara di Surabaya pada 14 Februari nanti.
Dalam laporan ini akan dijelaskan siapa saja yang beresiko dan bagaimana melindungi diri Anda.
Namun ada juga pelanggan yang sudah 4 bulan menitipkan kura-kuranya dan belum diambil.
Pasalnya, saat pendudukan Jepang tahun 19.
Baik ekosistem maupun spesies-spesies kunci seperti hiu paus ini.
Dan penganut agama mayoritas.
Sering mengeluh sakit, jatuh pingsan, bawa ke rumah sakit. Udah empat kali ini terjadi, langsung gini.
Hobi gitu. Tapi mungkin yang buat jadi serius.
Jadi kita lihat meskipun memang akan terjadi potensi.
Nah, jadi kita harus nyusunnya juga harus careful, harus rapih.
Kalau kita berada di dunia ini melihat kecanggihan dari satu tempat.
Banks are all closed and it's hard to find the branches around in this area. So yeah.
Ekonom dari Macquarie University mengatakan persaingan antara daerah dan kota seperti ini berdampak baik bagi negara ini. The more we have local governments, both in the regional areas.
Kalau tetap berada di posisi sebagai menteri atau pejabat publik.
Lo kebayang nggak kalau lu satu kelas sama gue?
Kalau misalnya dari pemain batubara sendiri bagaimana nih tanggapannya dari Ima juga?
Sudah disampaikan bahwa ada sesuatu yang menyimpang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.
Tapi siapa sangka, di balik rias indah delman yang seakan hendak mengikuti karnaval ini.
Nah, ini memungkinkan kami untuk melacak di mana sesungguhnya delegasi tinggal.
Kecepatan naik pesawat sudah berkurang menjadi 2.000.
Di Singapura tanya berapa ratus dolar. Enggak juga.
Membuat kiriman terlambat.
Itu waktu tahun 2004 ditawarin.
Kayak persiapan gitu, takutnya atau jangan-jangan gitu kan mereka akan.
Apakah memang ada nih yang bisa dikeluarkan dulu.
Selamat berpisah para sahabat.
Jadi harusnya IHSG-nya tidak ada goncangan berarti.
Dan ini yang sebenarnya yang harus kita antisipasi.
Riz juga tadinya mau lanjut sama aku tuh main mix.
Ini tentu juga harus diproteksi.
Tapi kalau ukuran itu diukur dulu atau ukuran yang Ada.
Puji Tuhan, ya puji Tuhan hasilnya adalah sekarang.
Bahannya ke dalam motif batik dan itu nanti bisa digunakan oleh orang.
Undang-Undang Cipta Kerja ini ada disusun oleh pemerintah.
Dan itu terjadi di seluruh bagian dari Indonesia yang saya ketemukan.
Oh, pencemarannya tuh dari cerobong ya, yang itu.
Makanya saya pengen nyobain karena emang belum pernah nyobain di sini.
Jadi acaranya bakal mulai 4.30 sampai 9.30.
Terus jadi bikin timnya itu lebih balance gitu loh, Bu.
Ya, dilatih kayak tiap tiap abis nembak ya.
Mereka duduk di taman dengan menjaga distance.
Maka di situ pada saat kita negosiasi.
Apakah ini dinilai ada suatu atau sebuah sindikat yang memang terorganisir untuk menyasar caleg-caleg butuh duit nih sebenarnya atau gimana sebenarnya?
Anak-anak umur 10 tahun badannya seperti anak umur 4 tahun.
Dan budaya itu bukan hanya dirawat.
Menukarkan uang kini menjadi lebih mudah. Anda tinggal mendaftar pada Hamin 2 melalui laman resmi pintar.bi.go.id.
Kita bisa bisa pilih karpet, desain yang berbeda.
Ya, teripang memang menjadi andalan kedai bakso yang sudah hampir berusia 30 tahun ini.
Jika diberikan pada indikasi, dosis, dan pemantauan yang tidak tepat.
Selain itu, air kiriman juga turut membawa 320 kubik sampah.
Terhadap model ataupun rencana pembangunan.
Hal itu salah, betapapun kecilnya.
Penduduk setempat mengatakan kepada Nine Network bahwa mereka mencoba mendorong mamalia itu kembali ke laut.
Dan gak cuma ke jadi pembalap doang outputnya gitu.
Salah satu makanan lokal yang banyak dipesan turis asing yaitu kari terong.
Jadi oleh karena itu nanti melalui PPKM skala mikro.
Bahwa memainkan alat musik melibatkan indera Anda sepenuhnya.
Layaknya seekor singa yang memiliki empat kaki.
Dan tampilkan berbagai atraksi budaya Indonesia di sini.
Jadi dosis pertama ini belum protektif.
Sebelumnya mengatakan kepada SBS News.
Tapi lu di Telkom juga kan cukup oke juga. Terakhir kan lu dapet peringkat 3 di mana tuh? BOC ya? BOC atau di mana sih?
Dan membuat ratusan ribu rumah dan fasilitas umum lainnya juga rusak.
Saat ini cakupan layanan Pamjaya baru mencapai 66.
Mereka bermain cantik walaupun masih mengandalkan yang namanya narasi.
Mengajak mereka untuk dekat ke masyarakat.
Dan kenapa demikian ya? Karena kebutuhan yang memang harus mencuat kala itu titiknya di situ sehingga keragaman itu nampak.
Kemudian juga nanti ada data chip itu.
Jadi memang kelihatan sekali ya Mbak Mira dan Mbak Rifana.
Terhadap perilaku di luar yang mungkin mengarah pada tindak kriminal.
Tapi memang beberapa ada yang buka bersama, khususnya keluarga-keluarga yang sudah, keluarga Muslim yang sudah berada di Perancis.
Dan mencuci uangnya itu biasanya beli mobil mewah itu paling gampang.
Tapi saya memperhatikan karena saya menulis gitu, melihat ini dari luar gitu sebagai pengamat.
Sepak bola itu harapan kita, bukan proyek kita.
Apa ini perpanjangan dari sekolah atau bagaimana itu?
Bahwa ganja itu kan banyak ininya, banyak varietasnya.
Yang terjadi secara nasional.
Jadi, semakin manusia mengetahui tentang kesehatan,
Dan sejenak seperti terjawab saat mendengar genderang gong dan simbal.
ke MK begitu untuk mencabut pasal pelarangan narkotika tersebut.
Tadi tinggi muka air ini juga bervariasi sampai 1 meter.
Sesuai dengan yang ingin ia dengar atau lihat saja.
Kehidupan keras di kampung ini bukanlah pilihan utama warga di sini.
Pilihan stasiun TV di TV digital ini lebih banyak. Dan seperti yang sudah saya utarakan di awal bahwa gambar dan juga suaranya ini lebih jernih, lebih bersih.
Dan berisiko menjadi bencana bagi manusia di sekitarnya.
Ya Thomas Bryant walaupun tahun lalu udah bagus.
Ada Dennis Christian di Mulawarman University.
Bahwa demensia itu menjadi penyakit atau
Semoga tidak lagi menjatuhkan citra positif yang selama ini dibangun betul betul oleh pihak militer.
Atau menjalani rawat inap di fasilitas pelayanan kesehatan.
Kulinernya banyak sih di sini, soalnya enak-enak banget, terus murah-murah semua, Mbak.
Nah, nanti kita rencananya akan melakukan sholat Idul Fitri di KBRI.
Mas Jose menjalankan ritual kungkum atau berendam di mata air dipandu oleh Mas Bagus.
Adalah salah satu penulis penelitian yang sedang berlangsung tentang hubungan antara PTSD.
Biasa itu enak, kalau yang nggak biasa itu kurang oke. Jadi.
Di sini Anda bisa mencoba beragam menu sando mulai dari isian telur mayones, tuna, hingga daging keju dan telur.
Namun, usaha ini tidak membuahkan hasil.
Began to do that because I couldn't do it with the amount of opioids.
Anjing lu ya, lu jangan bercanda lu gitu-gitu.
Lebih dari 45% kematian yang tidak disengaja.
Kadang juga berangkat pun keluar kota nggak diikutin gitu kan.
Dan diperkirakan untuk selesai di jam 9.30 malam.
Kalau kepelatihan itu ada kepelatihan cabur tertentu?
Kita patut bersyukur karena Tuhan memberikan kita kesempatan untuk mendengarkan sabdanya.
Jadi seluruh ada tadi 10 ribuan ya.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito mengungkapkan.
Justru malah menjadi contoh.
Bahkan disediakan tempat makanan lesehan menggunakan tikar karena saking penuhnya.
Dan perdamaian ini harus.
Ada yang gayanya pun gayanya agak milenial, walaupun mungkin usia sudah tidak milenial.
Jadi semua orang bisa ikut menikmati suasana Indonesian Night Market di UNSW.
Maka dia berarti percaya kepada saudara.
Belum lagi pertaruhan G20 nanti kan.
Ya pasti, Pak Prabowo kan dalam merumuskan kebijakan yang merupakan hak prerogatif beliau.
This was our way of saying, okay, look, we
Dan kayak gue kemarin lihat di Drag Race.
Itu kemudian bisa diminimalisir lebih baik.
Flashback dikit nih, flashback dikit nih.
Nah, sementara pemilih muda itu mereka kan terjerat dalam tanda petik juga.
Dengan tahun yang sekarang itu udah cukup lebih baik lah tahun sekarang.
Emisi itu dihasilkan dari pendingin udara.
Satu, menolak seluruh dalil eksepsi atau nota keberatan dari penasihat hukum terdakwa Putri Candrawati.
Jadi kegiatan tambang ilegal memang merugikan tambang-tambang besar.
Bahwa mereka perpaduan antara dua generasi yang jaraknya jauh banget.
Generasi milenial dan generasi Z cenderung lebih sadar akan pentingnya pola makan sehat dibanding generasi sebelumnya.
Bahwa kita memang perlu ya memperkuat untuk ke depan ini.
Kemudian sekarang harus switch karena ada pandemi.
Di 149 Padaleunyi juga.
Kayak udah cukup di SMA aja gitu.
Dan lalu masukkan odoran atau sumber baunya.
Jadi dibanding gue mengkritik LA Streetball yang mungkin sedikit monoton, biarin saja, biarin saja.
Jadi menurut saya sesungguhnya mekanismenya kalau memang mengubah menjadi tertutup.
Penikmatnya juga akan betah menyantap hidangan dengan suasana yang dikelilingi hamparan sawah.
Kerjasama ini berdasarkan dari perjanjian kerjasama ASEAN di mana.
Bahkan antrean kendaraan terjadi di dua arah.
Terus di Augie juga udah sempet ditanya tanya.
Tidak mungkin mengubah hukum Allah dengan tidak mengubah Tuhan sendiri.
Sehingga memicu gelombang euforia yang tidak terbendung.
Waktu itu Pras nggak pindah ke PJ gitu kan.
Nah, untuk baliknya saya pikir kalau jalur tol ini mungkin kalau dari timur ke barat itu tanggal 6, 7, 8.
Itu dari seorang anak Bangka Belitung yang main di Satya Wacana untuk masuk ke tim yang sangat besar itu, pressure-nya gimana sih kok waktu itu?
Itu adalah mulai dari tadi malam sampai pagi tadi gitu.
Sangat-sangat ekonomis atau terjangkau untuk banyak kalangan.
Di Rote itu beberapa kali sengketa pemilu sampai bahkan sampai ke Jakarta itu.
Waktu itu ya Jabarnya wangi banget sih.
Di satu sisi kan tetap saja satu kebutuhan masyarakat untuk transportasi publik memang harus dipenuhi.
Oh gitu. Oh, Dian Sastro masuk ya? Sempat.
Their home. And they're talking to people that are fourth and fifth generation.
Tak salah, begitu lontong diletakkan di piring, selanjutnya guyuran sayur nangka muda.
Untuk menjalani rutinitas adaptasi dan keseriusan.
Ini tanpa media tanah, hanya pakai media air.
Mulai dari jalur buka tutup, jalan satu arah, dan juga berbagai rekayasa arus lalu lintas lainnya.
Vaksinasi pun menjadi salah satu upaya yang dilakukan Dian agar anjing jenis beagle ini tak mudah terserang penyakit.
Selamat malam Pak Salim dan juga Lizzie.
Tetapi PSSI sendiri juga harus mulai membiasakan diri melakukan komersialisasi.
Meresolusikan konflik satu sama lain itu.
Ada dua aksesori tutup pentil yang diproduksi.
Mengatakan laporan tersebut menyoroti apa yang menjadi perhatian masyarakat di lingkungan mereka.
Utama untuk dilakukan dalam penyelidikan pengungkapan tuntas kasus ini.
Jadi gue berharap lebih banyak cewek di atau perempuan di dunia balap ini.
Terpilih sebagai wirausaha muda kreatif tahun 2020.
Pemanasan yang pertama akan membuat sisa-sisa kulit atau serat tebu yang tidak tersaring naik ke permukaan.
Jadi punya duit buat hobi, buat ngeluarin buat hobi gitu.
Saham-saham mana tuh yang lebih menonjol di bulan-bulan Ramadan.
Ke UPH tahun berapa tuh berarti? 2009 2008?
Nah, itu kan sebenarnya kucing itu kan lambang kelembutan seseorang lah gitu ya.
Mengalami penurunan di tahun 2020.
Bedanya dulu mereka menjodohkan orang bermediakan telepon, lalu ada juga lewat koran alias surat kabar.
Seperti ayam bakar, ikan, kepala kakap, ragam pepes, dan andalannya gepuk daging sapi.
Prancis termasuk negara yang populasinya banyak yang melakukan vaksinasi.
Kami pihak kepolisian menegaskan kepada seluruh warga masyarakat.
Harapan ya kalau mau dibuat jalan Mas Gibran ya monggo, kalau enggak ya ya udah.
Di Rumah ditinggal sementara.
Baik, pertama menanggapi pernyataan BSSN tadi terkait sudah terbentuknya sekitar 100 lebih GCERT, Government CERT.
Karena pengadaannya cukup perlu waktu 1 tahun.
Kembali dari studio kami sampaikan selamat berjumpa, salam kasih untuk semua pendengar kami yang budiman yang setia dengan Radio Advent Suara Pengharapan.
Kemudian obligasi pemerintah diterpak juga aksi jual.
Dan kemenangan itu pencapaian dia sebenarnya.
Kita harus menjadi orang yang kreatif gitu.
Karena capaian vaksinasi di daerahnya belum memenuhi kriteria yang ditentukan.
Dan juga dapat membantu dalam peremajaan kulit dengan merangsang kolagen.
Misalkan cerita tentang kisah cinta Romo Sinto, cerita peperangan, atau perjuangan pada zaman kerajaan.
Bersih di dua laga terakhir.
Yang benar-benar pada awal itu benar-benar merasakan.
Saya optimis kita mungkin melawan Irak kita tidak akan kalah seperti waktu bermain di Basra ya.
Oh, berbukanya lama juga ya, sampai jam 8 lewat.
Ya, khususnya di Texas.
Di level 3 siaga ini, aktivitas Gunung Semeru boleh dibilang mulai dari letusan, kegempaan selalu terjadi.
Apalagi mungkin ini dikaitkan dengan menyasar para pemilih-pemilih muda yang

And from somebody who is like very well trained.
Nggak ada yang tersedia kecuali angket gitu loh.
Di rumah sakit-rumah sakit pemerintah, sehingga mereka akan mempunyai peluang.
Kalau tidak, ibunya nggak bisa bekerja gitu kan.
Hanya saja ini sering kali diabaikan unit ini gitu loh, menjadi semacam satuan anak tiri lah seperti itu.
Telah menjual aset daerah berupa Jalan Persatuan 1 Desa Mulyorejo, Kecamatan Sunggal.
Berdua itu adalah abdi dalem Puro Pakualaman.
Parkir di Kemayoran. Dari situ kemudian.
Bukan orang sehat yang memerlukan tabib, tetapi orang sakit.
Mengurangi potensi korupsi dalam pengadaan barang.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Bogor, Jawa Barat.
Termasuk menempatkan Rizky di kelas kelompok belajar cepat.
Anda akan dimanjakan dengan keindahan pemandangan alam berupa pegunungan dan keindahan pantai selatan.
Cuman kalau lihat hype-hype gitu sih, kayaknya gara-gara emang dari pemainnya sendiri memang ngejual ke media juga kali ya.
Jangan kemudian ini akan berdampak pada diplomasi hubungan bilateral.
Berbagai cara dilakukan oleh sopir PT-PT.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Waktu Menteri Luar Negeri Jordan bicara.
Ya, cari pengalaman namanya juga.
Ada aksioma di dalam kedokteran bahwa dalam 3 tahun ilmu kedokteran itu berubah.
Ataupun berkoordinasi dengan aparat setempat, titik-titik evakuasi, titik-titik kumpul apabila terjadi gempa dan lain-lain.
Anak sematawayangnya, Nadira Azea Almaira, meninggal dunia pada Agustus 2020.
Andreas Prasaja, sleep paralysis sering disertai dengan gejala hypnagogic hallucination. Makan dan olahraga.
Di tahun ini pemerintah secara resmi mengizinkan masyarakat Indonesia untuk dapat melaksanakan mudik.
Teman-teman baru yang baru kenal tentunya.
Berhutang jadi cara terakhir Abah dan keluarga untuk membayar sekolah, membayar kontrakan, serta mencukupi kebutuhan hidup sehari-hari.
Soal membeludaknya jemaah haji pada musim haji.
Iketut Goblek dan keluarganya ini adalah salah satu dari empat kepala keluarga umat Hindu yang bertempat tinggal di Dusun Kecicang Islam.
Tapi di lockdown, meskipun pemerintah itu sudah ke beberapa daerah itu bisa memberi bantuan untuk makanan.
Pokoknya awalnya itu bikin, istilahnya bikin account buat foto basket gitu kan.
Salah satunya dari bunyi lonceng dan azan yang bersahutan.
Saya berikan kesempatan berikutnya untuk Pak Anies menanggapi jawaban dari Capres nomor urut 3.
Favoritnya. Terima kasih, Sister Helsi Mation. Demikian.
Bagaimana Greenpeace melihat tanggung jawab pemerintah dan juga korporasi?
Pengeluaran-pengeluaran apa saja yang menjadi prioritas.
Gue pas diceritain Ko Deddy juga kaget gue. Gamenya itu kalau nggak salah jam 7.
Ini waktu COVID pandemi kemarin itu hampir semua sektor industri itu susah payah ya.
Di antaranya pesan agar tetap menjaga kerukunan dan toleransi.
Jadi masyarakat harus melihat prosedur itu pada saat usai melakukan tes swab.
Gak harus lo cowok harus baru suka balap gitu.
Bebas, lepas, gak terlalu banyak sistem.
Dan juga penghasilannya itu bisa mencapai 1.500.000 dalam sehari.
Namun, bukan termasuk 5 obat berbentuk sirop.
Ini sementara ditampung di sini.
Saya baru pertama kali nih Mas Ilham mengunjungi tempat pembuatan roaster.
Nah, kalau menurut dokter ahli gizi Cindiawati Pujaji,
Boleh ada susu, boleh juga sumber itu diambil dari bahan makanan lain.
Sayur dan buah seperti cabai, timun, dan alpukat bisa dipanen kapan saja, tak tergantung musim.
Ini adalah mengenai masalah penindasan pendudukan.
Kondisinya jauh berbeda dengan kuartal 3.
Sterilisasinya, tapi nggak pakai pengawet.
Hingga saat ini, Peace Generation telah menjangkau 80 ribu guru dan siswa.
Fungsi utama madu adalah sebagai penambah energi di dalam tubuh.
Mau parpolnya paling rendah atau paling buruk kinerjanya.
Bahkan sampai merenggut penglihatan matanya.
Satu wusu di kawasan Roban, Singkawang Tengah.
Sehingga ini dirasakan perlu semacam adjustment ya, sehingga sama-sama.
Maka satu, Anda berpotensi tidak bisa mengalihkan selisih uangnya itu untuk ditabung atau investasi.
Dideketin gitu. Ayolah Tetap kita deketin.
Yang harus dibuang dengan hal-hal yang sia-sia ini.
Nah, perkenalkan juga Radio Advent Suara Pengharapan kepada Indonesian Christian Community ya, Stefan.
jadi setelah itu gue ingin melakukannya
Jadi lahan pertanian kita di Jawa akan semakin hilang, termasuk juga cadangan air bakunya.
Ada beberapa beras yang dijual di pasar dan dikonsumsi masyarakat.
Tinggal menyalakan mesin, tarik tuas gas, dan bentor pun meluncur.
Harapannya banyak rezeki lah, kalau makan itu halus, itu penting.
Sebab bila suhu tungku naik dan turun, gerabah akan pecah ketika proses pembakaran.
Kembali digelar di Dusun Cinta Ganara, Purwaraja, Ciamis, Jawa Barat pada 15 sampai 18 September lalu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita punya air melimpah, kita punya matahari sepanjang tahun. Gitu. Ini kekuatan bangsa kita.
Singkat saja, saya masih ingin gali lebih dalam soal statement dari Menkominfo.
Ya, tapi dia kan dia mulainya dari kecil gitu. Tetap dia dari kecil udah latihan terus, ya mungkin sekarang dia masih fit gitu kan.
Wa fiha nu'idukum kepada tanah.
Iya, Ganjar Mahfud kan memang dengan apa dengan.
Tentu, Yesus memang menuruti 10 perintah Allah.
Nah, soal apakah angket kepada KPU itu berlaku?
Pangkas-pangkas dia dapatnya sekian.
Banyak kasus pengaturan skor dan sebagainya.
Dengan berada di kelas kelompok belajar cepat.
Tetapi sejauh ini kan Prof Mahfud MD sendiri juga belum secara formal mengajukan pengunduran diri.
Ada peningkatan penyakit pembuluh darah, penyakit jantung, diabetes.
Untuk mencapai nilai dari 100.
Para pemain atraksi Bayeren tidak melibatkan orang lain.
Bagaimana mungkin kemudian target itu akan bisa terrealisasi seandainya pasal-pasal.
Mungkin lo ada pesan-pesan untuk perempuan yang mau mulai terjun di dunia otomotif, di dunia balap.
Besar harapan kami agar program acara ini boleh menambah pengetahuan kita semua.
Udah makanan saya latihan udah dibilang juga udah keras lah.
Kalau yang 800.
Mudasir menjadi salah satu prajurit TNI yang mengibarkan bendera perdamaian PBB.
Itu bakal bisa terbiasa juga badannya.
Selanjutnya kalau papannya udah jalan terus, kamu up berdiri langsung.
That my pain was still there.
Sekarang sudah terjebak, jadi ini permasalahan kita di Kelurahan Komoluar.
Kalau menurut Mbak sendiri kayak gimana, Mbak?
Tapi dengan aturan Pertamina tadi itu justru memangkas usaha itu ya.
Tapi saya melihat pendekatannya justru belum ke situ gitu.
Bahkan dengan pakai ekonometri.
Menandakan aturan kita lemah untuk diterapkan.
Ya, jadi ini Mbak, di belakang saya ini ada dapur umum.
Jadi kita bisa nyanyi-nyanyi bareng di sambil makan.
Dan selain itu juga kalau kita bisa lihat bahwa dari sebagian anggota FOMC memang melihat ataupun sudah mengindikasikan bahwa dalam waktu dekat ini the Fed ya mungkin paling.
Kan emisi yang dikeluarkan bisa diserap oleh hutan ya.
Berarti dengan kepala dingin tentunya dari elit-elitnya tentunya bisa membuat yang pengikutnya dan lain sebagainya itu akhirnya bisa berpikiran positif juga begitu ya untuk ke depannya.
Memang lebih banyak di kota-kota besar.
He recommended for me to look at there's two
Anak Ajaib ialah julukan untuk Andakara Prastawa hingga kini.
Apakah Bapak setuju dengan gagasan saya untuk secara besar-besaran mengirim 10.000 anak-anak kita ke luar negeri?
Yang 200 tidak dimasukkan ke dalam sistem.
Ini apakah satu dari sekian banyak suku yang berada di Muara Enim atau Sumatera Selatan, Pak Toto?
Adanya gelombang kesekian, ketiga, keempat COVID-19 di negaranya masing-masing.
Actually, are they usually found in coastal areas?
Suntikan satu kali suntikan saja sudah cukup.
Nanti hasilnya tidak maksimal malah pembeli komplain.
Oke, ini Miki kan lagi di Nottingham, Inggris ya.
Bagaimana tentang keadilan, bagaimana tentang presiden sebagai kepala negara, kepala pemerintahan mendukung semua calon presiden.
Yang ditunggu-tunggu akhirnya tiba juga nih.
Saat membacakan nota pembelaan, terdakwa Kuat Ma'ruf menegaskan dirinya bukan orang yang sadis yang tega membunuh seseorang, apalagi orang yang dikenalnya.
Bang Joshua, ini kalau kita melihat ada sentimen tapering yang kemungkinan dilakukan oleh The Fed dan juga di satu sisi di dalam negeri potensi adanya lonjakan kasus COVID-19 masih juga terus tinggi.
Branding politik apa yang akan dimanfaatkan oleh masing masing tim kampanye ini?
Jadinya lebih banyak di basket gitu, sampai akhirnya basket.
Bagaimana melihat banyaknya orang yang mengkonfrontasi?
Itu hanya cara pengumpulannya saja.
Terus kemudian orang tidak bisa dimobilisasi.
Dilaporkan sedikitnya 10.500 warga Palestina meninggal.
Dan lebih dari 66%.
Harus mengalah mungkin dengan.
Cls kan juga pas itu nggak ngikutin kejuaraan apa apa.
Saya dalam kegiatan kemarin dengan Panwascam, saya minta mereka berkoordinasi dengan
Masukannya agak besar, itu dia langsung bisa menyisihkan, Mas Yuda.
Gugatan uji materi tentang legalisasi ganja medis di Undang-Undang Narkotika.
Ada juga yang pernah lagi musim hujan tapi mereka paksa maunya full outdoor di dak atas gitu loh.
Alhamdulillah dengan kondisi new normal, aktivitas ibadah bisa kembali seperti 2 tahun lalu sebelum ada pandemi.
Berarti kan gue ngerasa sebenarnya banyak tapi mereka nggak tahu aja gitu.
Jadi makanya biasanya kan kalau baseball sama softball itu kan pakai celana panjang benar-benar rapi.
Kita geser ke Tanjung Benun yang lokasinya tidak lebih dari 3 km.
Cuman kayak gue gak terlalu dalam gitu belajarnya.
Maupun melakukan penangkaran dari sebuah badan usaha.
Keanggotaan ini bertujuan untuk saling mendukung.
Yang fokus di fotonya pasti orang yang megang bola.
Dan yang kedua, penyelesaian akhir, saya optimis kita bisa memperbaiki performa dibanding ketika kita bertemu dengan Libya di pertemuan kedua.
Pasti dihukum dong, ada konsekuensi hukum.
Every whale stranding is different and there's
Memiliki tiga lapangan latihan dan pertandingan sendiri.
Yang lemah dan membingungkan tidak dapat diubah.
Kalau saya tidak keliru, ini saya pernah melihat itu.
Mungkin dia akan jadi six man kan.
Yang kemudian memimpin untuk mengorganize program makan siang dan susu gratis sesuai janji-janji beliau begitu.
Walaupun yang paling canggih, yang paling indah sekalipun di dunia ini.
Selain menyegarkan, bir kocok diklaim bermanfaat untuk tubuh karena kandungan jahe di dalamnya.
Pak Arief, yang menarik adalah kebijakan ini dinilai sejumlah pedagang membuat penjualan.
Dia terkait dengan bangunan di sekitarnya, terkait dengan sistem transportasi kita, misalnya ada bis Transjakarta, ada MRT, ada LRT nanti gitu ya.
Ingin mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Otomatis saham-saham telekomunikasi juga akan tumbuh. Telekomunikasi.
Nah, kartu itu yang secara otomatis sudah terdaftar di komun.
Sambil menenun, dia sambil memasak.
Suku Baduy sendiri merupakan suku di Banten Selatan.
Tambang nikel kita nih sustainable nggak? Menerapkan ESG nggak ya?
Ini salah satu negara dengan waktu puasa terlama ya dibandingkan dengan Indonesia tentunya.
Itu adalah kesepakatan antara penggiling padi dengan badan pangan begitu.
Marilah kita menetapkan untuk melakukan semuanya dengan kekuatan kita.
Mudah sekali melacak bagaimana.
Tahun ini tanggal 7 itu semua visa harus selesai.
Biasanya, air yang terkontaminasi zat kimia akan mengeluarkan bau logam menyengat.
Sekali lagi, tapi harus dilakukan secara terbuka.
Tapi kali ini kita nggak mungkin lah kalau kita masuk ke season 2 tapi nggak ada yang baru.
Untuk bisa mempercantik tampilannya.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Tak sedikit nih warganet yang mencoba review langsung.
Ya karena mereka kan di sana kalau di luar negeri itu menjadi industri yang salah.
Ini justru yang kita khawatirkan akan memperlambat atau menahan ya pemulihan ekonomi.

They have murdered six young Palestinians all over.
2 tahun tidak dapat melaksanakan mudik akibat pandemi menjadi dasar penyebab melonjaknya animo masyarakat.
Tujuannya mengatasi garis keriput dengan mengisi lapisan kulit menggunakan bahan yang aman.
Kayak gue dari 12 tahun, dari 10 tahun gitu.
Siapa bersedia teguh janjinya.
Convince anyone else to come at 5 a.m. But at least I can Yeah.
Karena royaltinya udah naik, banyak cost-nya juga naik ya, dan juga depresiasi rupiah juga berpengaruh tentunya.
At the end of the day, the overarching issue is our house.
Tujuannya agar saat dievakuasi nanti tidak menimbulkan cedera yang lebih parah.
Keberadaan dua masjid tersebut juga menjaga syiar Islam tetap menyala.
Slumlord business. I had a place that I ended up leaving. It was a
Karena setiap tahun itu ada 3 juta tenaga kerja yang masuk pasar kerja.
Pertama yaitu calon haji yang meninggal dunia saat di asrama haji.
Kalau kita bilang errornya itu tidak sampai 2%.
Tetapi kalau jalannya pun kecil, otomatis trotoarnya pun juga kecil.
Berbarengan ya, bersamaan dengan perayaan Tahun Baru Imlek kalau di China.
Darah atlet atau kayak gimana, nggak ada sih.
Atau peristiwa lain yang belum bisa kita simpulkan, ini yang kita tunggu.
Pak, sama Pak Kapolri pada datang itu, kita harus bisa membuktikan bahwa angka-angka ini kita hitung secara detail.
Menjadi sistem proporsional terbuka.
Mohon kiranya kalau nilai aset ya karena itu kan ada badan nanti yang menilai berapa sih aset itu.
Itu akan diamplifikasi, akan diperbanyak, ya.
Dalam bentuk investasi.
misalkan biasanya normal diturunkan dulu tujuh puluh lima puluh dan sekarang bahkan sampai sepuluh saja gulanya
Ke-15, tahun 1450-an tepatnya.
Seperti tadi sudah disinggung oleh Pak Haji.
Ini baru saja buka puasa tadi jam 9 lewat 08.
Cuman futsal tuh ceweknya kan dikit.
Bagi pelanggan lama, rasa khas jalangkote ini adalah kenangan tersendiri.
Tuntutan untuk menyelesaikan berbagai kasus agraria kembali bergaung.
Ya hanya memang kita kan bener-bener pingin ngedapetin Olimpik ini gitu.
Kan sekarang ada di era perbatasan perpindahan dari motor konvensional ke motor listrik. Dan memang motor
2 tahun satu tim sama dia.
Eh, tapi kalian ini kan titik terangnya udah ada mungkin.
Investigasi dipimpin oleh KNKT dan kita mengikuti protokol dari ICAO Annex 13.
Bola pertama dan kedua mesti memantul terlebih dahulu.
Yang bilang biasanya kalau abis debat tuh ada suka muncul.
Jadi sebenarnya kami memilih.
Juga pasti kan kayak gitu kalau yang saya alami.
Ketika warga Australia merujuk pada Paskah.
Upload pertama di YouTube itu.
Ataupun melokasi seperti itu, otomatis ada potensi dampak dan risiko terhadap keberlanjutan terhadap KHT tadi.
Dirgakkum Korlantas Polri Brigjen Pol Raden Slamet Santoso mengatakan,
Bagi penduduk kota, rumput, perpohonan, mungkin kolam atau air mengalir.
Dipanaskan sekitar 2 menit menggunakan panci.
Di mana mayoritas merupakan ibu rumah tangga.
Dalam rapat dengar pendapat dengan Komisi 7 DPR RI.
Beberapa pada berlomba-lomba.
Dari total lebih dari 300 anggota, sebagian besar adalah anak di bawah usia 17 tahun.
Membantu bagaimana saudara bersemangat.
Sehingga bermacam-macam tingkatannya, ada yang keruhnya ringan sampai keruhnya berat.
Iya, di episode tebas kita emang kita sering ngomongin orang ini sebenarnya.
Usai ia diminta membeli air mineral di minimarket.
Ya, melaksanakan tugas yang membawa nama bangsa Indonesia.
KPK melakukan penyelidikan dan meningkatkan status perkara.
Kalau kita ingin membangun dan basisnya adalah sumber daya manusia.
Meminjam uang lewat pinjaman online ataupun pay later.
Udah nggak mikir panjang, ambil gitu.
Berarti setelah pensiun rencana jangka panjangnya itu udah mantap ya Mas Owi ya?
Kemudian adonan bakso dibentuk dan direbus di air panas.
Sehingga kemudian muncul trust. Ini kalau nggak muncul trust.
Rindu selalu menyenangkanmu.
Karena dia mengandung 9 bulan.
Masa pintu kasihan sangat cepat berlalu.
Kontraflow-nya itu 3 lajur.
Jadi banyak hal yang bisa kita lakukan supaya agar supaya apa harga di tingkat usaha tani ini bisa ditingkatkan.
Jadi biar orang maksudnya.
Siapa sih pemain yang paling pengen
Dan ini adalah program yang sifatnya transformatif.
AHY meyakini pertemuan yang digelar merupakan bentuk soliditas tiga partai politik.
Tadi orang hutan juga ada ya, di daerah-daerah Sungai Wain, kemudian juga di Sungai Manggar, kemudian juga ada di Beratus di sekitarnya, dan juga ada wilayah memang pelepas liaran tadi itu beberapa aspek tadi terkait orang hutan.
Ya, jadi bosnya ngambil beberapa pemain bener bener yang.
Setuju atau nggak setuju?
Ya Allah, kasihanilah aku orang berdosa ini.
Kemudian MK akan memberikan peluang.
Tidak mungkin mau nyita ke mana, masa nyita ke misalnya menyewa kapal pesawat private jet ya waktu itu ya, menyewa. Menyewa atau tidak menyewa saya tidak tahu ya.
Yang masih kurang itu adalah di wilayah timur Indonesia.
In the north and along the east coast.
Hal ini terlihat ketika keluarga Yosua menonton sidang dari televisi di rumah mereka di Desa Sukamakmur, Sungai Bahar Muaro Jambi, Senin siang.
Jadi kemarin laporan dari BPS, kemudian dalam rakor dengan Menko Perekonomian dan Menteri Keuangan.
Juga sudah selesai. Ini dipoto dulu nih buat bukti-bukti bahwa motornya seperti ini kondisinya.
Ini pala udangnya segar banget, men.
Banyak banget yang ini kan, kayak link episode yang Last Dance yang ilegal gitu kan, di mana-mana gitu kan.
I think MJ definitely over his career has been a
Bubur ayam dari Kampung Buwoh ini jenis bubur ayam yang tanpa kuah.
Sehingga walaupun dibakar selama 2 jam.
Mbak Prita, tadi surveinya udah kita lakukan ya di media sosial CNN.
Tidak ada salahnya kita mencoba sesuatu yang baru gitu ya.
Kita sudah sampai ke resep yang ke-9 ini sekarang.
Ketika dihidangkan di meja, masakan yang dipilih sebaiknya langsung disantap selagi panas.
Jadi untuk mendapatkan 1 M itu dalam satu tahun, setidaknya punya lahan 5 kali 5 atau sekitar 10 kali 5 lah, dengan jarak tanam yang dirapatkan.
Juga dinilai lambat begitu ya untuk merespon apa kondisi genting yang terjadi saat ini terkait dengan keamanan siber di Indonesia.
Sementara secara nasional pada 31 Desember 2020.
Meskipun itu membuat kita keder, membuat kita takut juga.
Karena itu saya juga mendorong kemarin salah satunya di Liga.
Pernah 17-an juga di sini dari blok-blok lain gitu karena tahu gitu kan blok A jago.
Itu harusnya memang ikut market.
Yang belum masuk masih miskin dimasukkan.
Bersahabat itu adalah mulai saling mengenal isi hati satu sama lain.
Yakni berada di angka 4,5%, terutama didorong oleh komoditas pangan.
Kalau itu langsung kita letakkan di kebun, berbahaya karena kebun kita bisa terserang penyakit, antraknosa, diplodia.

Itu tinggal kemauan daripada pelaku sentra yang ada di sana.
Maka ini tidak terekam dengan baik dalam perencanaan.
Satu pilihan yang tidak bijaksana.
Harganya seperti disampaikan tadi.
Jadi ini dan juga 98 sebenarnya.
Dan penurunan harga komoditas ekspor unggulan dan El Nino yang menghantam sektor pertanian.
Tetapi seharusnya kemudian kita melihat mitigasi itu bukan semata-mata.
Nah, tetapi ternyata ketika satu isu itu dilempar.
Ada kriterianya yang masih dianggap istitoah dengan bantuan obat-obatan.
Itu yang membuat mereka kurang bisa bertahan.
Lalu memisahkan kacang tanah dari akar dan batangnya.
Jadi young scientist dan juga LSM LSM baru.
Kita tinggal di rumah masing-masing.
Dibanding makanan kemasan atau ultra processed food kepada anak saya.
Sehingga BRIN yang merupakan bahagian dari negara itu melakukan penelitian soal ini.
Pembayaran cuti orang tua dari pemerintah.
Jadi mereka tentu mengikuti juga perkembangan yang ada.
Kami habis dari Asian Store, toko Asia gitu.
Bagian dari yang aneh.
Cuma yang perlu saya tegaskan di sini kalau masalah mental kolektif ini mirip-mirip tapi sama nih.
Selain itu, Tiongkok memastikan proyek tidak akan menguras dana.
Yang uniknya bahwa inohong-inohong dulu di Bandung ini adalah Masjid Cipaganti.
Angkatan Darat dong gitu kan.
Jadi kita kalau mengkonsumsi makanan rutin pagi, siang, malam, di antara makan ada snack yang kalorinya nggak terlalu tinggi, gula darah cenderung lebih stabil.
Bagaimana kondisi sekarang, Deng? Iya, Bu, semenjak ada ini angkutan online memang terasa sekali pemasukannya mereka. PT.
Nah, ini yang disalahin siapa ini? Mobil parkir apa mobil pemadam?
Nah ini apa? Ya itu karena ada apa uang.
Dia ngecengin gua mulu, Cen. MU gua kan kalah mulu kan. Dia ngecengin gua mulu sialan.
Kucing peranakan ini mengalami gangguan susah buang air kecil atau prostat.
Jurnalis Transmedia Nur Hadi Wicaksono.
Lo kalau hari Sabtu atau Minggu suka pagi-pagi lihat ada orang gendut Cina lari-lari itu dia tuh. Di
Jadi lebih mengembangkan aspek spiritualitasnya, bukan pada aspek lahir misalnya bahwa oh ini bukan tempat ibadah Muslim.
Kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Duta Besar Republik Indonesia.
Pelamar kerja yang terus mengular membuat polisi turun tangan.
Ya bersih-bersih rumah, ke pasar gitu Mbak, jualan juga.
Manfaat yang paling terasa ya.
Jadi di Laut Banda, di Laut Seram itu mereka di mana mereka kita lihat beragregasi.
Kenapa akun sosmed lu dipegang bini?
Terus pas yang French Open itu si Matthew ngajakin aku main.
Yang memang merusak dan beralih kepada model model pembangunan yang ramah lingkungan.
Baru kemudian menuju ke Filipina.
Bang Akbar penjualnya tak menjual setiap hari karena bergantung masa panen.
Maksudnya saya peer comparison-nya, peer to peer-nya itu biar menjadi equal.
Ini harus disampaikan dan kemudian kita harus punya cara cara untuk mengamankan barang barang ciptaan ini supaya nilainya tidak turun.
Seperti di drifting juga sekarang banyak banget dan mereka udah gede.
Apa namanya, menemukan orang-orang terbaik di pemerintahannya, baik di kabinet maupun di luar kabinet.
Kemudian mereka juga melaksanakan latihan.
Nah, yang paling unik rasanya di sini menurut saya adalah yang kelapa mojito.
Anda perlu membayar seharga Rp55.000.
Akhirnya dari Ko Tony sih saranin coba aja lu kontak pemain basket.
Sudah baik, tapi belum sesuai yang kita inginkan, terus tekan terus.
Bagaimana untuk menempuh approval dari BKSD?
Atau kalau satu berhenti karena itu.
Jadi begini, sebagian perusahaan yang menjual produk yang menggunakan bahan-bahan impor itu tentu akan terkena imbasnya.
Hanya di podcast Manihani CNN Indonesia gitu ya.
Dari voting itu tadi lebih dari 100 yes kan?
Ya itu aku juga sebenarnya nggak apa ya.
Dan ketiga, wadah pengentalan.
Ada kayak goyangnya, ada kayak ya gitulah.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Terima kasih sekali Mas Mark Anthony untuk kesempatannya ini.
Mengapa harus ngemis ke Arab?
Dan dalam pertemuan dengan Premier Li.
Jika biasanya telur asin berkisar Rp3.000 per butir.
Kalau misalnya kita melakukan diet tanpa nasi.
Karena kalau 20 miliar rangkaiannya 10 kereta ya bisa jadi 200 miliar.
Jadi ya secukupnya aja lah. Oh. Kalau berlebih latihan juga nggak bagus buat badan.
Baik dari jumlah, jenis, dan jam-jam kita konsumsi makanan.
Nah, setiap batang langit dan cabang bumi ini diwakili dengan aksara Hanja atau Han itu.
Karena gue punya kegiatan lain, misalnya beli sayur online.
Itu justru menurunkan elektabilitasnya Ganjar.
Adanya mobilisasi dan adanya kerumunan.
Transformasi yang kedua ada transformasi layanan rujukan.
Yang ada beberapa pesawat latih buatan Korea dan sebagainya.
Tidak boleh mempublish hal yang berbau pornografi.
Kemampuan yang sangat rendah ini.
Tinggalnya adalah di Dusun Tohpati yang ada di Kecamatan Bebandem.
Oh, Banten, game pertama. Iya,
kemudian transisi energi juga berarti menggunakan kendaraan listrik tanpa emisi
Dan saya tahu itulah yang ingin saya lakukan.
Soal harga, tenang, masih bersahabat kok.
Sampai akhirnya biasanya programnya itu 12.
Sebenarnya kalau udah tahu jadwalnya kita bisa menyesuaikan sih ya, harusnya gitu.
Yang lebih meningkat bagi lansia.
Dan tutupi saat terjadi guncangan pertama.
Ini institusi partai politik ini mendapat tingkat kepuasan ataupun kepercayaan publik paling rendah dari 10 institusi.
Dan tidak mematuhi ketentuan dan peraturan yang ada.
Saya kira sudah di angka triliun ya.
Tinggal sekarang kita distribusikan sesuai dengan kebutuhan dari masyarakat.
Ngeramein soal naturalisasi pemain.
Dan juga kepolisian. Kita akan lihat untuk slide pertama.
Target defisit pada tahun ini hanya 2,29%.
Nggak sadar bahwa setiap tiap makan banyak tidur ngantuk.
Jadi memang harus benar-benar pakai rasa.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Suci Bancin atas laporan langsungnya.
Alas kaki pun juga ada beda-beda.
Sebelum makan, jangan lupa untuk terus menerapkan protokol kesehatan. Saat mengaduk bubur, ternyata
Semua apa yang telah menjadi
Kalau dari saya sih lebih ke performance di pensi sih.
Apa yang akan dilakukan oleh Ganjar Mahfud untuk menyelesaikan masalah ekonomi rakyat gitu.
Tahun 2015 tuh itu kan streetball pertama ya.
Waktu itu pernah ngomong ke siapa ya gue.
Nah, itu dulu dia itu ngelatih ini.
Bahkan kalau Pak Presiden menyampaikan harus bisa turun.
Kemarin kan masih ada menyisakan masalah kan.
Namun kini semakin banyak warga Australia yang mengikuti tradisi tersebut.
Bisa dibayangkan kalau 3,6 juta ton itu betul-betul akan diimpor semua masuk ke Indonesia, padahal gudang Bulog kan hanya 3 juta ton kapasitasnya.
Tuhan sementara menyediakan sesuatu yang besar bagi kita.
Di masa COVID-19 lalu misalnya, meski pergerakan masyarakat di ruang ruang publik dibatasi.
Dan setelah beli lontong sayur dan cakwe,
Berarti menetap di sana kan rencananya apa gimana tuh?
Per porsi nasinya Rp20.000 dengan mendapatkan lauk jeroan ataupun empal.
Yang favorit paling orang kalau makan siang itu lebih enak kalau makan pakai ikan asin.
Butuh latihan keras, konsisten, fisik yang kuat, dan kekompakan tim.
Sehingga panas tidak hanya berasal dari bawah namun juga dari atas.
Karena mereka kemudian masing-masing stand alone.
Dia punya tagihan satu atau dua yang mandek.
Kemudian hari ini kami bisa menjelaskan beberapa hal terkait dengan kondisi perberasan nasional.
Vonisnya. Jadi tak heran bila lobi depan ruang sidang sudah dipenuhi awak media yang ingin
Merasa mereka bisa melaksanakan ibadah dengan baik.
Menyediakan sahur kit berisi 6 sampai 12 sachet menu per paket.
Kalau sudah 5.000.
Sudah akan masuk juga di bulan Maret.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Berarti semua trotoar harus selebar ini atau sebenarnya bisa disesuaikan?
Alkitab tidak mengatakan bahwa
Udah nggak nyampe bermenit-menit.
Ini berarti partai yang mau dirangkul begitu?
Karena menurut saya, Nana, hidup ini harus punya makna.
Dan merupakan suatu kehormatan bagi tubuh kita.
Kalau coverage internetnya bagus, Pak.
Kepada Irfan juga selalu menjadi teladan.
Bahwa oh, Indonesia pernah berkontak langsung.
Supaya penghasilan yang masuk itu bisa langsung digunakan untuk melunasi pinjaman-pinjaman tersebut.
Kepada orang-orang yang ada di rumahnya masing-masing.
anda juga dapat menghubungi kami melalui telepon atau sms di nomor delapan ratus dua puluh satu seribu enam puluh satu seribu lima ratus sembilan puluh lima
Tapi akhirnya tiba-tiba dia hari H-nya siangnya dia DM gue.
Mereka sudah tentukan seperti itu.
Sampai ketemu di podcast Gen Z Tergencet berikutnya.
Dan lebih nyaman aja.
Segala kan pasti ngikutin juga ya dengan mengalirnya menit game ya kok ya.
Membahayakan penonton maupun pemain.
Titik yang memang menjadi rawan kepadatan yaitu di exit Sumedang.
Fasilitas puskeswan ini meliputi poli, laboratorium, hingga tindakan bedah.
Namun, di sisi lain, diet ini memiliki resiko bagi kesehatan.
Tapi untuk mencegah terjadi hal yang tidak diinginkan, ada baiknya kita perhatikan hal-hal seperti yang pertama.
Karena kami sendiri keterbatasan dalam melakukan inovasi.
Kemudian kenyataannya bahwa harus menerima kekalahan.
Terus disosialisasi, terus diedukasi.
Orang NU ya mengharapkan islah lah.
Dan adalah arsi atau singgasananya di atas air.
Kereta berkapasitas 38 tempat duduk.
Juga misalnya ada pemberian uang kepada teman dekat.
Macam spirituality gitu, Bu, ya.
Kacang hijau. Oh iya, Pak, ini pas Emang biasa jam segini?
Bahwa yang akan dipilih juga adalah pilihan pilihan adalah terhadap postingan yang unik gitu loh.
Baik, Mbak Prita, ini perilaku konsumtif, tekanan ekonomi, dan juga membeli gawai baru.
Kebab yang ditawarkan awalnya hanya berisi daging ayam, namun berkat masukan dari sejumlah pelanggan, Mehdi berkreasi dengan daging sapi dan domba.
Karena usia atau periodenya itu adalah 4 sampai 42 hari.
Sementara untuk isiannya, panada berisi ikan cakalang yang disuir dengan pepaya mentah yang sudah diparut dan diberi bumbu khas Manado.
Jadi begini Puspa, pertama secara hukum kita sepakat tidak ada masalah.
Daya tarik dari kompensasi yang diberikan.
Kumpulkan datanya, lihat apa yang menjadi kebutuhan.
Akses hukum masyarakat kita kan masih sangat minim sekali gitu.
Nah, jumlah ini naik 13,7% dari tahun sebelumnya, yaitu tahun 2023, sebesar 123,8 juta pemudik.
Well, we're concerned that any inquiry that has not got the powers to compel the states and territories to participate.
Sekapuk Stigi yang berada di
Be difficult. So we do hope that it shines a light in some ways in some of the areas.
Untuk bisa bersama-sama atau bisa menjawab ruangan yang lebih besar.
Namun kalau kita lihat dari bagaimana pemeriksaan ataupun juga penyelidikan ini berlangsung.
Saya lebih baik daftar online supaya nanti kan nggak antri katanya.
O adalah untuk optimism.
Paling besar ukurannya berapa, Pak?
Aduh, lucu banget dah pokoknya. Gitu.
Belum bisa di tempat, diadakan kajian-kajian melalui Zoom secara online.
Kalau misalnya anakku permainan lebih bagus.
Menyebabkan munculnya peluang melakukan aktivitas jual beli takjil.
Nah, kalian bertanya kenapa dibikin ada gerut-gerut begini?
Jadi belum ada tadi yang Mbak Saza bilang konektivitas ya.
Dan tentu dampaknya terhadap lebih luas kepada masyarakat.
Jajanan pastel berasal dari Portugis dan Spanyol.
Itu kalau menurut Mas Adit, apa yang bisa dijelaskan secara sederhana dengan perbedaan dua hal itu, Mas?
Namun katarak bisa terjadi pada sepanjang usia, bahkan pada bayi yang baru lahir.
Selain itu kita ada, sebenarnya kita juga kantor utama kita di Jakarta, tapi kita ada program di Jawa Barat untuk perlindungan owa Jawa.
Yang juga sudah melakukan PTM.
Jadi itulah kemarin kita bikin Girls on Track juga di situ.

Ini dilakukan untuk mengurangi mobilitas warga.
Itu memang menggambarkan itu tadi apa namanya tradisi transisi tadi itu.
Ada juga GERD yang belakangan banyak dikenal.
Jadi jangan sampai nanti beban.
Biasanya sama petani ketika buahnya dipanen.
Sedang dalam proses untuk penelusuran siapa dan kemudian ke mana lagi ya bahan bahan pelarut tersebut.
Kelelahan yang dibiarkan bisa membahayakan keselamatan jiwa.
Klub penembak. Kayak sipil gitu ya, bukan dari keluarga tentara ya. Heeh. Iya.
Ini membuat cita rasanya semakin berbeda.
Masalah ini demografinya mungkin datanya di sini tidak bisa kita tampilkan.
Dan akhirnya lu bisa melenggang mulus ke final tanpa cacat gitu ya.
Jadi ujung-ujungnya ya proyek saja gitu loh.
Jadi dari usia remaja dan mempunyai keluhan terhadap kulit.
Nggak terlalu banyak dampaknya bagi anak-anak muda atau pemilih bimbang kita.
Saat saya sedang menganiaya, saya tidak memperhatikan yang mulia kondisinya seperti apa.
untuk menghias skala masalah yang kita hadapi di pasar hantar di saat ini
Persen dari seluruh emisi gas rumah kaca disebabkan oleh peternakan.
Sementara yang namanya apa namanya filter bubble itu adalah sebuah teknologi.
Entah itu 20 cc atau 50 cc ya, seperti kalau kita kumur biasa ya, kumur-kumur.
Yang biasanya mencari itu adalah mereka yang masih swing voter sama pemilih muda gitu.
Dengan mengoperasikan 7 gerbang tol.
Artis cerdas, diajak diskusi enak.
Mulai dari harga Rp7.000 hingga Rp15.000.
Atau adanya sengatan listrik dari kabel pengisi daya yang rusak.
Oke, gue coba bantu, coba cari celah lah gitu, caranya gimana.
Kalau trotoar yang di depannya itu sudah ramah terhadap pejalan kaki gitu seperti kita.
Dan tahun ini itu direlasikan.
Yang tentu sudah mempertimbangkan berbagai.
Selain menggunakan hair serum, ada juga yang menggunakan hair tonic.
Wah, Bukit Wairinding yang sangat terkenal itu.
A, B, C yang harus kita perbaiki bareng bareng.
Karena memang konsep kami sedang menyediakan.
Tapi ini kebijakannya berubah dalam 2 minggu ini 3 kali, Pak.
Cak Imin ini kelihatannya udah mulai ngekritik.
Ada di Taman Bunga Wiladatika.
Artinya perjalanan masih lebih panjang lah.
Jadi dua lajur arah Trans Jawa, dua lajur.
Pak Bambang Rukminto, terima kasih sudah berbagi perspektifnya bersama kami di CNN Indonesian Newsroom.
Ini setelah dicetak, kita ada masa pengeringan, lalu ada setelah kering 2-3 hari, langsung masuk ke area stok.
Oke, jadi digarisbawahi, jadi bukan hanya satu kasus yang positif, tapi kalau misalnya hanya punya kontak langsung dengan rekan, ini juga harus isolasi mandiri seperti itu ya, Riana.
Untuk kawasan GBK seluas kurang lebih 279 hektar.
Dan kali ini para pendengar yang sudah memilih topik komunikasi keluarga sebagai siaran favoritnya.
Memberontak melawan hukum Allah.
Karena ikan bawal itu agak rakus ya, jadi pemancing itu dia senang dengan tarikannya.
Sementara penerbangan haji di luar penerbangan reguler yakni ONH Plus, kemungkinan kalaupun diperbolehkan baru bisa dilakukan pada 23 Juni 2021.
Jadi saya cukup mengikuti perkembangan dari zaman ke zaman gitu.
Kalau bisa dibilang nih berarti musim terbaik.
Dengan siomay selezat ini, saya cuma merogoh kocek sebesar Rp17.000 saja.
Tetapi kalau khusus untuk misalnya campaign, jangan kemudian terjebak pada yang disebutkan ruang gema.
Jadi beliau adalah sosok yang tidak direktif gitu ya.
Nilai tanah dan bangunan mewah lainnya.
Adalah yang nggak lolos ntar dipulangin.
Kemudian ada beberapa aktivis lah.
Mungkin juga tidak banyak anggota masyarakat yang masuk ke daerah itu.
Sedangkan kalau YOLO atau You Only Live Once itu adalah suatu aktivitas di mana seseorang akhirnya mengambil keputusan berdasarkan preferensi dia sendiri.
Raksasa di lautan ini tidak jarang diasosiasikan oleh nelayan sebagai pembawa keberuntungan.
Sendiri. Kalaulah mereka kemudian
Ini kita mencermati kembali apa penyebabnya.
Kurang dari pemerintah hari ini.
Di Perpu Cipta Kerja, Mbak Mira?
Yang ngumpulin duitnya itu nilainya 100 semua.
Jadi gerakan di rumah saja Jawa Tengah ini harus kita dukung.
Kepengen jualan sendiri juga, jadi pengen buka gerai gitu istilahnya, Pak. Seporsi lontong cap gome.
Kalau Ben Simmons jadi keluar kan berarti memang.
Jadi pendidikan kedokteran sekarang sudah mulai bagus.
Yang kemudian juga direspon dengan PPKM darurat.
Ini saya diskusi juga dengan teman-teman Uni Eropa.
Sebenarnya lo juara 3 padahal lo juara terakhir, men.
Oh, jadi masih wait and see nih. Yang seberang apa nih gitu baru.
Berkenan itu dari mana saudara bisa lakukan.
Dua menu kopi tawa ini kini digandrungi oleh para pecinta kopi.
Dan saya sebetulnya berharap DPR lebih aktif di situ, Ferdi.
Tertipu dengan orang yang mengaku.
Memang kalau dari segi funding ini selalu menjadi tantangan tersendiri gitu ya.
Agama serta kepercayaan lainnya sama dengan Yahudi.
Sama-sama bagian dari sistem kecurangan.
What we see here in Australia is that
Used to pay for groceries and services.
Dari Partai Buruh ini akan melanjutkan.
Idealnya kita berapa persen saja mengimpor bahan baku, Dokter Dantis?
Mencatatkan kredit macet pinjol mencapai 763,65 miliar. Nah,
Sehingga tidak ingin makan terus-menerus.
Ada perubahan terkait dengan sistem.
Kini sebagian bangunan dialihfungsikan menjadi sentra vaksin.
Atau apakah kita juga sedang mengalami infeksi atau serangan penyakit yang akut.
Karena hidup di sini bukan hanya mengandalkan kekuatan manusia saja.
Untuk memastikan ada tambahan puluhan kursi untuk anggota DPR agar bisa berangkat ke Tanah Suci.
Selamat malam, kabar baik hari ini.
Apalagi pada wilayah pengelolaan 71.
Itu kan kemudian kita menyebutnya sebagai bencana hidrometeorologi.
Lebih termotivasi lagi lah Bu harapannya.
Bisa membaca karakter orang itu seperti gimana.
Malah kami membangun satu sentra, yaitu sentra fashion.
Shock absorber ini kan buat APBN ya.
Manakala ada satu atau
Ini sisa-sisa tenaga. Adalah hari masih panjang. Udah ini udah gerbong udah kosong ini.

Bola, dengan perhitungan bola.
Angka 9.000 memang cukup tinggi.
untuk spesies spesies ini yang biasanya terdapat di air yang lebih dalam
Kemudian rencananya mau beli juga kapal pesawat terbang pengangkut A400M dari Airbus.
Tetapi jangan lupa bahwa proses penentuan perolehan suara tidak didasarkan pada Sirekap.
Kita pergi ke
Minuman kelapa yang satu ini memiliki cabang di kawasan Golf Island Peak, Jakarta Utara.
Para wisatawan diharapkan agar menggunakan jasa travel resmi saat berkeliling Bali.
Kita tidak hanya memilih wakil rakyat.
Nah, kalau aku lihat, nah udah agak berbalik tuh.
Nah, di sini para wisatawan bisa melakukan berbagai macam aktivitas, mulai dari camping, mancing,
Yakni PT Gunung Madu Plantation, PT Bank Penin, PT Jhonlin Baratama.
Flow, especially for a startup. And that would
Pokok persoalannya bukan pada menghukum atau mengirim seorang anak.
Padahal kita ingin mendigitalisasi banyak hal untuk memberikan fasilitas.
Premier Andrews juga mengumumkan bahwa pemerintah Victoria akan membangun
Desa. Desa Pembangunan dan Tertinggal. Benar.
Lalu ditambah lagi tahun ini kita diputuskan impor 3,6 juta ton.
Maka liberalisasi yang mesti dihentikan ini menurut saya.
Dan penggunaan layanan rideshare.
Kami juga mengganti sekat yang terbuat dari kawat ini.
Memang kita tidak bisa menghindari adanya persepsi analisa.
Semua otot harus dilatih, termasuk otot kaki.
Tapi kalau sehari-hari emang makan nasinya cuma dikit sih.
Di tempat ini total 10 peternak bebek bergabung dalam kelompok tani maju wilayah Rorotan.
Utara ini udah hampir merah semua.
Dan itu pun sudah mulai panas di suhu 40-an ya.
BWSF itu tidak melihat dan tidak anti ibu kota itu pindah.
Ya, Mas Oso, ini bisa jelaskan nggak sebetulnya ini olahraga slow pitch ya?
Itu bisa langsung berlabuh ke daratan Cina.
Kalau ada Car Free Night itu aku pasti senang lah ya, karena apa? Nanti akan banyak ya, kita kan biasanya kalau di sini kalau malam kan nggak terlalu rame.
Artinya sebagai pelaksana KPU pusat.
Ketua Komnas HAM menyatakan bahwa proses investigasi independen Komnas HAM telah selesai.
Semakin membuktikan bahwa masyarakat sejatinya gundah terhadap kasus ini.
Emang apa ya, waktu berarti 2 tahun belakangan ini kan sempet padat juga ya sama latihannya si Coach Rajko ya.
Tapi kalau dijamin kesehatannya oleh Bapak Bupati, Bapak Bupati kita sudah mulai dekati.
Selanjutnya menjalani materi uji kepekaan pemotor dalam melakukan pengereman sampai berhenti.
Proses pembuatan musik dalam film ini sering disebut juga dengan music scoring.
Namun pada prakteknya tidak semudah yang terlihat.
Jadi ketika lagi ngelasuh, misalkan kaki ini maju.
Masyarakat perlu mengetahui wilayah mana saja yang tidak boleh dihuni.
Indonesia itu tidak mengurus orang per orang, agama orang per orang.
Sekarang diperparah dengan adanya resesi ya.
Jadi dua-dua ini harus diseimbangkan.
Gia membuat tutup pentil ban berdasarkan pilihan karakter, ukuran produk, hingga jari-jari sepeda.
Ada yang kemantepannya sendiri lebih tahu kalau ini memang baru. Betul.
Kalau seandainya mereka melakukan memenuhi kontrak kinerja.
Degradasi promosi itu waktu.
Kini, pemerintah tengah mengkaji pinjaman pendidikan atau student loan untuk opsi pembayaran kuliah.
Semua yang diajarin di UI langsung ada di tempat kerja.
Tapi faktanya ini praktek-praktek seperti ini yang kita sebut predatory pricing.
To every state.
Menyebutkan makanan itu. Nah, kalau
Dengan prinsip sebesar-besar untuk kemakmuran rakyat.
Banjir disebabkan hujan deras yang mengguyur ibu kota sejak petang kemarin, ditambah datangnya kiriman air dari Bogor hingga luapan Kali Ciliwung merendam permukiman warga.
Tetapi juga sekaligus belanja sejumlah alutsista.
Yang baru saja kembali dari PBB.
Kalau di double itu draw-nya 64 untuk Grand Slam.
Kayak seperti tadi gue bilang, orang sekarang udah tahu nih.
Aki AKB akan turun, kemudian indeks kita akan bagus, anaknya akan tumbuh.
Ya mungkin terpaksa uninstall terlebih dahulu.
Tapi yang pasti apa yang disiapkan STY tentunya ini menjadi bagian penting.
Tapi terus kalau keluar, kalau misalnya lo nangis juga nggak kelihatan.
Karena kan masyarakat hanya nyoblos dari partainya.
Pagi-pagi di kamar kan, instrumen.
Nah, pada saat Anda, kemudian Presiden dan juga para menteri menghadiri KTT G20 dan juga COP26,
Lalu kemudian dalam perkenalan itu meningkat menuju persahabatan.
Ya ternyata kalah juga, dibantai gitu.
Kelegaan menyambut bantuan finansial bagi sejumlah dompet dan rekening warga Australia.
Dan Dia mengenakan jubah kebenaran pada kita.
Mendegradasi kredibilitas dari Pak Prabowo maupun Mas Gibran dalam proses pemilu yang lalu.
Apa ya, preventif seperti kita punya salep yang khusus ya.
Menceritakan hal-hal dengan jujur.
Mengalami suatu kegagalan, itu reaksi orang beda-beda kan.
bagaimana ojk meyakinkan bahwa para bank bank itu para penyedia jasa keuangan itu para penyedia jasa keuangan itu
Tetapi kalau toksik dalam konteks kebijakan publik, dalam konteks pengelolaan keuangan negara.
Supaya warga kami tidak ada yang keluar agar bisa menjaga toleransinya.
Iya, bahkan teknologi bioteknologi, bioscience kita sudah akan mendukung untuk memproduksi obat-obat yang berkaitan dengan produk-produk yang asalnya bioteknologi.
Yang ada media aja susah diterima gitu.
Relative to pre-pandemic, median advertised rents on real
Yakni Supriansa menyatakan bahwa ada sejumlah alasan.
Yang kedua, bukan juga relokasi, tapi adalah pergeseran.
Nah, Pak Dery, yang akan ditayangkan nanti pada tanggal 19 Oktober itu.
Kalau video tuh baru baru atau gimana?
Unquote perintah dari FIA untuk kayak ASN ataupun misal IMI-nya di setiap negara tuh harus punya komisi ini gitu.
Saat ini berat badan Olive 15 kg, padahal batas maksimal berat badannya adalah 13 kg.
Kan bukan hanya bicara soal ramenya di sosial media.
Itulah yang mungkin ya.
Dalam sehari, puskeswan ini dapat melayani 60 hingga 70 hewan.
Kami juga memesan Turk Karisik Rice atau nasi khas Turki dengan potongan daging domba dan juga fatayir atau roti spesial Turki dengan topping keju.
Enggak sih, tapi di lapangan orang-orang bawah.
Cara jalan ini adalah yang paling umum ditemui di dalam keraton.
Tungku pembakaran ini memiliki kapasitas sampai 2.500 cobek.
Dan rasanya sih seperti yang didengung-dengungkan oleh tim mereka sejak awal.
Hari libur perayaan agama seperti Idul Fitri dan Tahun Baru.
Basket ikut, masih bola juga. Sebenarnya gue lebih fokus ke basket.
Tapi karena restorannya rame, saya juga ngantrinya telat, jadi customer ketiduran.
Para pelanggan Ajis pun suka dengan bubur Ajis yang sesuai dengan selera mereka.
Disarankan pagi atau sore hari.
Nah, tapi awalnya itu basic. Basic itu ada tiga.
Untuk mengatakan coverage itu harus clear.
Boleh dibilang angkatan emas juga ya kok ya.
Keselamatan yang darimu, Yang darimu Tuhan, dalam kerajaan.
Iya, Yami juara di situ.
Kemudian keamanan pada manusia tapi jumlah populasinya lebih kecil.
Tapi kalau struggle seorang pembalap perempuan tuh apa aja?
Yang paling sering terjadi kecelakaan sepanjang tahun 2022.
Bahkan kopi Bowongso telah dipasarkan hingga ke Jepang dan Australia.
Berarti itu lu mulai fokus basket banget berarti kelas 3 itu?
Kedua juga kemudian menghindarkan terjadinya persaingan yang tidak sehat ya.
Mereka dianggap itu sebagai bentuk diskriminasi.
Prabowo engagementnya paling tinggi.
Dan juga bisa membantu dalam penyembuhan luka.
Bukan urusannya kita sampai kemudian bencana betul-betul terjadi ke tempat mereka.
Ada tahap paling awal nih ya, rambut.
Lalu siapa yang dimaksud Luhut Panjaitan soal orang-orang toksik atau bermasalah itu?
Sempet main bola kah? Di
Lalu kemudian laporan di jaringan tani kami juga.
Kemudian mereka juga melakukan tindakan yang sifatnya persuasif.
Aku nggak usah. Aku hanya duduk aja di
Saudara-saudara kita nonton bola pasti pulang selamat gitu.
Banyak sekali pelaku konveksi yang terdampak gitu loh.
Kemudian juga di Pedurungan, Semarang Utara.
Jadi mereka sebaiknya diberi perlindungan dengan cara vaksinasi ini.
Dalam satu hari, satu porsi bisa menerima ratusan pesanan baik dari dalam maupun luar kota.
Kemudian mereka mendokumentasikan landscape tersebut.
Maka terpaksa Anda uninstall aplikasi untuk pinjaman itu terlebih dahulu.
Dan untuk durasi yang pendek.
Namun, untuk berbelok ternyata bagian depan becak cukup sulit dikendalikan.
Kapolsek, Pak, kalau lihat dari keterangan Bu Mary gitu, Pak.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Dan seperti yang Anda lihat juga, proses perbaikan ini juga dilakukan di bagian bawah, di bagian
Padahal putusan MK meminta pemerintah memperbaiki Undang-Undang Cipta Kerja paling lama 2 tahun.
Apakah positioning ini akan kira-kira sama pada debat cawapres nanti?
Dengan telur ayam goreng, tahu, lalapan, dan sambal.
Produksi panen di tahun ini berkurang sebesar 1,55% dan produksi padi justru turun, Pak, 4,01%, Pak.
Kalau kegiatan di luar misalnya tadinya hanya 25 orang menjadi 50 orang.
Allah Bapa kita kan jemput engkau.
Jadi itu ya algoritmanya jadi kebaca.
Jika Anda suka wisata air yang lebih menantang, selanjutnya bisa mencoba berselancar di Pantai Batu Karas Cijulang.
Bagaimana para pengusaha di berbagai level itu juga ingin memulai usahanya.
Hal yang sama juga disampaikan oleh pendengar kami, Saudara Bubi Wan ya, yang tergabung di Facebook, yang kemudian menuliskan bahwa semua topik
Karena memang menurut para pelanggan buburnya itu enak.
And just embodying it and celebrating it within your cooking.
Sejak keluar dari oven, brem khas dari kota Surakarta ini memiliki daya tahan hingga 1 tahun.
Jadi hari ini saya mau ajak Anda jalan-jalan ya.
Sebab jika pecah ada kemungkinan akan busuk atau gagal dalam proses pengasinannya.
Dan paranoid atau khawatir berlebihan akan mengalami lagi hal serupa.
Bisa disesuaikan minat dan bakat anak. Bakat berkaitan dengan potensi yang dimiliki, sementara
DBL yang di tahun 2011 ke 12 ya itu.
Farida terkena diabetes karena sempat menjalani pola makan yang tidak teratur.
Kalau cewek tuh aku ganti-ganti.
Tubuh akan berada dalam mode ketosis.
Kalau waktu itu mutusin berhenti di SM ya gara-gara mungkin pengen fokus untuk persiapan nikah waktu itu ya kok ya?
Terus-terusan duduk di depan laptop gitu ya, sampai kemudian ke optik.
Dia kan sempat yang pon sebelumnya kan juga ikut kan gagal.
Yang abstain lumayan cukup banyak, 45.
Tapi itu pun jarang ketemu sama mereka.
Karena kita main lepas lah ya kasar.
Itu yakni Jalan Persatuan 1 itu dijual kepada perusahaan.
Artinya kami sedang mempersiapkan.
Ukraina mengatakan pasukannya berhasil memukul mundur serangan Rusia di garis depan menjelang peringatan satu tahun invasi.
To collect and pay this will be to take themselves off platforms. That means that it won't collect any money and the government will have missed an opportunity. Namun CEO dari Dewan Tunawisma Victoria, Deborah Di Natale,
Dan di apa namanya istilahnya ya.
Struktural menjalankan tata pemerintahan administrasi dan setiap hari kerja harus berada di keraton.
Chaos ini bukan kekacauan, tapi ini chaos ala Evita Nursanti.
Dijelaskan bahwa 75 pegawai KPK yang tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Karena kalau menurut saya itu kayak tim tim IBL itu belum memiliki fasilitas yang sama gitu loh.
Ada yang untuk biaya hidup atau living, ada yang untuk tabung investasi atau saving.
Bank Indonesia Jawa Timur juga menambah uang menjadi 9,5 miliar rupiah per hari untuk layanan drive-thru.
Karena kita pengen supaya generasi yang muda ini mereka mencintai produk lokal, karya-karya anak lokal, dan mungkin juga bisa tumbuh bumi langit-bumi langit lagi yang baru.
Tadi sepertinya memang banyak sekali pertimbangan ya, Mbak.
Umur 17 lah, 17-an aku tuh udah gak punya partner.
Jakarta sebagai salah satu kota penyelenggara dianggap berhasil menjadi tuan rumah.
Agar tidak benar-benar meninggalkan sektor pertanian dan berpangku pada pariwisata.
Permainan ini dilakukan secara 7 innings atau 7 babak di lapangan tanah berbentuk berlian.
Untuk kemudian dilakukan proses yang seperti dilakukan oleh ginjal yang sehat.
Kan ini perlu penjelasan secara detail.
Bukannya Tuhan itu adalah Tuhan yang kejam.
Jadi kami itu benar-benar suka basket.
Kita sudah ada di acara berbeda.
Pekerjaan tidak berbayar dan keterwakilan.
Ya ini sih pin bawa balik gitu aja sih.
Anda boleh ambil kertas, alat tulis, dicatat apa saja isi resepnya. Karena ini resepnya memang ada 12 ya, jenisnya ada 12. Yang
Yang sudah dinyatakan lulus gitu ya.
Tapi menurut gue timnya agak lebih dominan sedikit gitu.
Satu sendok makan minyak yang berjumlah 13,5 gram mengandung 120 kalori.
Program tersebut menimbulkan berbagai persoalan dan kekecewaan.
Biayanya untuk cover semua pengeluaran itu.
Pak RT. Ini orang Pak RT datang ke toko gue beli minuman. Nggak puasa dia. Lah, bukan begitu, Teh.
Baik, terima kasih banyak Pak Ujang Komarudin, analis politik dari Universitas Al Azhar Indonesia.
Kemudian bulan 4 tahun 2020 kita belum mempunyai Avigan.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Seperti bersemedi di tempat angker dan memasang susuk.
Yang sedikit khawatir dengan pelemahan rupiah yang begitu sangat dalam.
Bukankah hal itu bisa menjadi catatan sendiri bagi Kompolnas seharusnya?
Orang kan melihat kan sepak terjang.
Sejak 21 Oktober 2021 hingga sekarang, artinya sudah sekitar 3 minggu nih.
Jadi kita ambil sedikit fufunya, ya secukupnya aja, lalu kita bulat-bulatkan nih kayak
Dan kemudian dari hasil rapat koordinasi kabinet terbatas.
Oke, kalau sekarang itu yang dilakukan oleh tambang-tambang di Indonesia apa sih untuk mungkin mengurangi emisi lebih jauh?
Tinggal sekarang Bung Pipa kita dorong untuk menandatangani usulan hak angket ya.
Setelah Asian Games istirahat dulu diliburin gitu.
Dan ini mesti dibicarakan ya manusianya, ya kesehatan hewannya.
Mas Ilham, kenapa sih kalau roaster pembuatannya itu harus manual seperti ini dan tidak menggunakan mesin?
Tak semudah membalikan telapak tangan.
Ia sering diskusi atau curhat.
Baik Pak Putu, di saat upaya pariwisata Bali perlahan setelah pandemi COVID-19 kembali bergeliat.
Dan dipugar total menjadi lokasi kelompok usaha binaan UMKM.
Kalau memang dari awalnya mau PSBB ya.
Saya ditemani Pak Polisi melihat kembali suasana di safe house.
Kisah Taswean dan Didi hanya segelintir dari kisah ribuan petani di Kecamatan Kandang Haur, Indramayu.
Itulah kenapa kita menyebutnya ya reforma agrarianya itu.
Kita sudah punya list 10 obat yang paling banyak dipakai di Indonesia.
Biarlah kita mulai sekarang.
Itu SMP, SMA, SMA lah, let's say SMA udah.
Bahwa gimmick di sosial media kadang-kadang membuat semacam ketidaksadaran dari para pemilih.
Pengemudi juga diharapkan memahami sistem pengereman yang ada di kendaraannya.
Nilai tidak maksimal dan hasil kurang bagus.
Kalau ketemu istri di Salatiga, apa kalau misalnya tinggal di Salatiga berarti istri ketemunya di Salatiga.
Jadi bagaimana melakukan transformasinya?
Selama arus mudik dan balik di Jalan Nasional Bypass Kabupaten Mojokerto.
Tradisional tetap buka dan menerapkan protokol kesehatan sebagaimana ketika PPKM level 4.
Hijaunya pegunungan dan birunya lautan. Nggak
Bulan November presidensi DK ada di tangan RRT.
Dan yang berpegang pada perintah-perintahku.
Jadi kan kalau medical gitu kan harus tahu gimana cara nanganin darurat gitu gitunya.
Kalau yang tengah saya pakai ini berdiameter 15 cm atau berukuran besar.
Sedang berproses untuk upaya penegakan hukum.
Tinggal doang di sini.
Vivin dan Vicky langsung lari keluar.
Yang lainnya sudah di atas 98%.
Dan itu adalah salah satu sektor inisiatif dari HWPL.
Saya kan beberapa kali kalau lihat jadwal itu jadi ingat kayak Piala Dunia U17.
Yang dibuat berdasarkan desain Stadion Papua Bangkit.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Ditambah bahan baku limbah ban yang juga semakin sulit.
Memutar uang kembali untuk menjualnya.
Namanya kita kan nembak butuh tenang ya. Aduh, pusing gimana ini ya.
Kayak bunyi-bunyi sepatu cicit gitu.
Yang pengen gue tonton mungkin ya selain Spurs pastinya.
Masak air sampai matang.
karena kita melakukan semua jenis hal seperti ikan makanan air daging semua pada hari yang sama
Kita lebih suka tinggal di tempat yang mana dan lain-lain.
atau SD. Ini kan.
Jadi yang rame sebenarnya kampanye politiknya dibanding.
Karena di situ saya emosi, saya nggak lihat dia tuh kondisinya tuh gimana di situ.
Oke, jadi dari Pak Mahfud gak akan ada banyak gimmick tapi lebih straight to the point nanti ya.
Dan yang keempat atau yang terakhir,
Saffron berasal dari bunga Crocus sativus dan mendapat julukan rempah yang paling mahal di dunia karena membutuhkan banyak tenaga dan waktu untuk memproduksi dan memanennya.
Dibandingkan misalkan langsung terjun ke lapangan, bertemu dengan masyarakat atau warga, melihat bagaimana kondisi realnya di lapangan seperti apa.
Are reducing and consumers.
Karena takut anaknya sakit atau takut demamnya berlebihan.
Di SPH Sentul biasanya kalau keluarga datang dari luar negara, they stay for
Menjelang pemilu 2024 yang akan datang.
Jadi apabila autopilot memutuskan.
Buat Anda yang penasaran seperti apa penampakan dari bubur motor, seperti inilah dia.
Ada kemungkinan karena mereka punya atlet yang bisa di sana.
Kekuatan kita untuk menahan gempuran dari udara.
Termasuk mantan pimpinan KPK juga ngomong.
Untuk melanjutkan kereta cepat Jakarta-Bandung.
Yang tadi kita sampaikan bahwa alih teknologi harus dilakukan.
Tapi suku bunga kredit jangan naik dulu ya katanya gitu.
Yang tadinya mungkin terbatas akhirnya menjadi meluas di berbagai daerah.
Jadi yang simple-simple aja sih, paling kayak ayam goreng gitu-gitu aja, Mas.
Juga Radio Advent Suara Pengharapan.
Minimnya literasi dan minimnya pohon gitu.
Ya. Periode yang di sini kita lihat periode di eranya tadi Pak Jokowi, Pak Ahok sama Pak Anies berhenti di sini.
Dan ini masih dalam hype IBL Bubble 2021.
Untuk mewujudkan perdamaian dunia itu.
Pas Ramadan tahun depan mungkin.
Tradisi menyambut Lebaran Ketupat di Jombang, Jawa Timur kerap diwarnai dengan menerbangkan balon udara tanpa awak.
Jadi mencari itunya harus telat dulu ya.
Yang darimu Tuhan di dalam kerajaan-Mu.
Batu cadas yang biasa untuk dipakai untuk memasak secara jumlah yang banyak.
Bisa menikmati apa ya, setidaknya mereka kemudian tidak mengalami situasi yang krisis.
Juga menyediakan soto mie, soto ayam, gado-gado, hingga ketoprak.
Tapi melihat fungsi hutan, hal ini sebetulnya cukup disosialisasikan tidak sih ke masyarakat bagaimana menjaga hutan?
Berarti koper itu dibeli sesuai dengan berapa besaran uang yang akan mereka dapatkan.
Sebetulnya juga bisa diatur begitu.
Di zaman yang serba cepat ini memang bagi sebagian orang terkadang tak punya banyak waktu.
Ya, kemudian dari satu sisi juga sesungguhnya ini menyalahi adat ini.
Ia juga mengumumkan bahwa negara bagian ini berkomitmen.
Itu kan masalahnya. Dan itu biasa.
Dia yang dia kejar itu emas.
Karena penggabungan suara Prabowo pada Pilpres 2019 bisa bertahan dan efek Jokowi.
Kalau keluar kota satu motor ya 14 lah motor itu penuhnya. 14.
Iya, nggak mikir dapet.
Satunya mungkin angket kepada KPU.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Transformasi dalam dunia digital di sektor pendidikan.
Jadi ya berlandaskan teori.
Wah, cantik ya. Saat ini saya berada di Sorong, Papua Barat Daya, yang mana juga menjadi pintu gerbang menuju Raja Ampat.
Dua pelaku ini sengaja melancarkan aksinya di waktu subuh.
Gue masih suka banget, suka aja gitu.
Di mana permintaan global itu kan turun.
Akhirnya ada juga karena dia kekurangan nutrisi.

Mau tidak mau dia pasti akan landing di bola-bola kakinya mereka.
Di mana saya akan menggunakan sepeda berjalan di atas seutas kabel layaknya para pemain sirkus.
Menemukan bahwa rumah tangga dengan pendapatan rata-rata 110 ribu dolar per tahun.
Yang mungkin berkelindan di dalam konflik-konflik agraria itu.
Penasaran di mana? Ayo kita pergi.
Beras merah mempunyai kandungan kalori paling tinggi.
bagaimana anda tahu menggunakan uang dan menggunakan uang
Cawapres Anda kan pelit bicara tadi disampaikan oleh Bang Ege ya.
Atau ganti kamera dulu gitu kan.
Iya, dispensasi lah ya. Karena saya kuliah 9 tahun, saya bisa sampai sana.
Karena memang ini juga akan meningkatkan kepercayaan status antara federasi di dunia.
Ndra, ada cerita khusus nggak tentang helm ini, Ndra?
Artinya nggak perlu juga malu-malu, kembalikan saja lagi kepada undang-undang sebelumnya.
Ben Simmons punya talent gift fisik yang luar biasa ya, maksudnya untuk posisi.
Menghindari karbohidrat, terlalu banyak protein, dan melupakan air putih.
Mudah mudahan dalam seminggu ke depan kita akan melihat harga itu minimal ketahan.
Ada yang lagi kuliah, ada yang lagi SMA. Nah.
Menyebabkan ratusan orang mencari perlindungan di luar ruangan.
Kan tadi 9 tenaga medis itu.
Untuk sebagian pendengar mungkin sudah tahu.
Nah, tentunya ada faktor yang mempengaruhi.
Ada pejabat dan lembaga yang mendukung kandidat tertentu.
Mungkin kita akan ngedumel, tapi kita tetap beli.
Kemudian juga arus baliknya di tanggal 25.
Agar tidak menulari atau mengimpor kasus dari tempat yang lain.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Salah satu ciri cobek yang telah matang sempurna adalah warnanya yang berubah menjadi lebih cerah.
Kalau misalkan Indonesia ini perang.
Dalam rapat itu ada yang mengusulkan.
Proses pemakaman yang berlangsung hingga malam hari ini dilakukan oleh sejumlah warga sekitar.
Sehingga tadi saya pikir untuk beberapa sektor misalkan di pasar saham dan juga khususnya di pasar obligasi ya, saya melihat bahwa kondisi di pasar obligasi pun juga saya pikir masih tetap atraktif.
Mestinya monitoring dan incident response itu akan sangat cepat sehingga kemungkinan terjadinya kebocoran ataupun pengambilan data yang masif bisa ditanggulangi lebih cepat dan resiko bisa diminimalkan. Nah,
Hadiah-hadiah, apresiasi yang berlebihan.
Untuk jamnya, kapan itu kedatangan Yesus di hari Maranatha tersebut.
Warna biru dan kuning mendominasi Menara Eiffel pada Kamis malam.
Layanan kereta apinya sekarang kereta api reguler yang dijalankan oleh PT KAI juga sudah dipercepat perjalanannya.
Maksudnya selama lo berkarir dulu-dulu.
Dan plat serinya juga saya lihat kan, kayaknya bukan daerah sini gitu.
Manfaat air kelapa ini sehubungan dengan tadi kulit bayi.
Atau kepada media yang memiliki penyiaran.
Nah, repotnya adalah kalau pada saat ini kita kerja karyawan, kita kerja sama orang.
Tapi mereka nggak mau belajar bahasa Indonesia.
Ya jadinya kayak nggak greget aja gitu buat gue.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Jadi orang dari Sumatera biasanya ada.
Jadi kita tetap merespons supaya orang tetap melaksanakan ibadah puasa.
Artinya tidak boleh meremehkan meskipun memang Filipina kita jujur selama ini sepak bolanya di bawah Indonesia.
Ikhlas dan konsisten menjadi pedoman Tati dalam mempertahankan usahanya selama puluhan tahun.
Mulai dari pempek bola, pempek mozzarella, hingga pempek crispy.
Kantor Pajak Australia menunda penagihan utang historis.
Sedangkan kayak misalnya lihat tenis, bulu tangkis ya.
Nah, ini akan menyebabkan aliran darah ke janin akan terganggu.
Kita lihat relawan dan simpatisan dari pasangan Anies dan Cak Imin.
Ini dapat merupakan pemaparan yang mengejutkan banyak orang.
Seperti itu. Jadi kalau pelatihannya diberikan free gitu.
Equity, dia akan membandingkan.
Yang luar biasa besarnya tapi sangat gentle ya.
Akhirnya kayaknya udah hari keberapa deh baru dapat emailnya ditolak.
Nah, kalau kita buka pintunya seperti ini,
Kelelahan hingga nyaris terjatuh.
Para pekerja di rumah Ana Mariana setiap hari bekerja.
Tapi kita berbicara lagi soal alat tes swab bekas ini tentunya tidak hanya dari sisi hukum aja.
Banyak ada coba minuman, terus istri saya ada usaha aksesoris.
Nah, kenapa lu gak sekalian misalnya ITHB atau langsung ya Unpad sekalian lah, Unpad kan juga oke kan basketnya gitu.
Negara lain memiliki harapan yang sama.
Ataupun masyarakat muslim ini adalah.
Tradisi arak-arakan Maulud Nabi, hingga tradisi Magebuk.
Tristan, tahu nggak proklamasi kemerdekaan Indonesia tanggal berapa?
Dia nawarin saya untuk main di Bali United.
Nah, ini Buro Happold juga ada hal-hal yang tidak sesuai.
Kenapa pakainya beef sirloin ini?
Kalau Ibu tadi melihat Paskibraka 2023 bertugas.
Kota Seribu Kelenteng.
Dan alhamdulillah kami telah melakukan solusi bahwa posisi Rempang itu bukan pergusuran. Sekali lagi.
Namun, mengganti nasi putih menjadi nasi merah dengan porsi yang terukur.
Jadi selama sudah ada kita
Nah, mengapa terjadi kelangkaan?
Jadi cukup canggih juga kita bisa mendapatkan data cukup cukup dalam.
Yang kedua, data inflasi bulan Januari itu belum keluar, Mas.
Terus waktu itu tuh pertama kali juga isinya kan fotonya foto-foto temen sendiri gitu kan.
Begitu kata teman saya yang dokter.
Jadi total lu di luar Lester sama Brandon ada berapa tuh?
Misalnya memang ada pekerjaan-pekerjaan yang maaf seperti.
Kalau enggak, gue harus keluar kos sendiri lagi. Gue kalau
Kas keliling itu macam-macam dan bank-bank juga menyelenggarakan kas keliling juga.
Ajang ini tentu saja memiliki dampak ekonomi khususnya sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Di tengah banyaknya tanaman sayuran yang gagal panen akibat cuaca panas ekstrim,
Kelompok lain dengan skor rendah adalah keluarga dengan orang tua tunggal.
Ketika itu menjadi sebuah kawasan padat, menjadi sebuah kawasan ramai meskipun itu berada di atas, di tengah, di antara makam-makam.
Mantan Direktur WHO Asia Tenggara Chandra Yoga Aditama mengatakan,
Karena dia tidak ada perlawanan, dia tidak ada ampun dan ampun dan gitu.
Sedangkan apabila nasi merah, maka memiliki kalori 360 kilokalori.
Jadi di situ kita coba untuk menggali kebudayaan tersebut.
Berkaitan dengan itu, ada beberapa upaya penyelamatan diri ketika terjadi gempa bumi.
Gue baru nonton episode 1 2 aja, itu udah banyak banget orang yang ngasih gue link.
Warga yang datang mencapai 7.000 orang per hari.
Harapan semoga MK bisa melihat masalah.
Mengalirkan hasil kejahatan ada risiko, yaitu risiko yang turun harganya.
Klub basket kan untuk bukan malam.
Ternyata diperiksa di rumah sakit itu sekitar 500.
Setiap sudut rumah goa dipenuhi dengan benda-benda yang dibuat dari barang-barang rongsokan.
Di sini orang kita pilot bisa memprogram untuk satu penerbangan.
Sekarang sudah bisa disewa oleh wisatawan, menjadi pendapatan bagi mereka kan. Kain adat atau sarung adat itu.
Lalu kemudian diversifikasi apakah terjadi?
Dan yang kedua berada di dalam tungku.
Salah satunya terkait dengan ekonomi global, ekonomi Tiongkok dan juga fenomena El Nino nih, Mas.
Dan dipasang bukan oleh ahlinya.
Atau lu lebih setuju kayak lu pemain binaan?
Bu, saya ingin kembali ke tadi Ibu di awal ngomong soal tidak ada pasar takjil begitu.
Tentu alasannya karena soal pendanaan.
Karena kondisi-kondisi tersebut tadi.
secara tradisional berbasis trauma atau terapi bicara bersamaan dengan perawatan tidur
Udah ada jalannya apa belum kan, itu dia permasalahannya kan. Iya.
Nah, ini sebenarnya jadi highlight utama bahwa artinya kalau kita ngomong putusan MK itu tembakan utamanya itu ke Gibran sebenarnya isunya itu.
Bagaimana misalnya program, gagasan, orientasi ke depan.
Nah, dalam sehari dibutuhkan puluhan buah kelapa.
Ya, hati-hati, dan Desa Punten.
Sudah bergabung Bang Nasir dan juga Mbak.
Dalam sebulan, dirinya bisa membuat 10 lembar kain batik.
Yang berarti petunjuk dan pertolongan dari Sang Pencipta.
Sedikit berjalan ke dalam Pasar Atum Lama Blok 3,
Sensasi lembut dari telur dan gurihnya udang membuat saya pun tak sabar untuk mencobanya.
Setuju atau nggak setuju?
Baiklah, saya harus akhiri perjumpaan kita.
Kalah. Support yang kamu tidak boleh down. Kalah menang itu sudah biasa.
Mereka dia udah familiar bawa, barulah bawa ke Sentul gitu.
Terdapat sejumlah penyakit berbahaya lainnya yang dapat menyerang hewan peliharaan.
Habis itu liburan 2 minggu.
Ada wisatawan ataupun warga negara asing yang melawan petugas dan sebagainya.
Tiba tiba nyemplung ke streetball kan katanya.
Banyak negara berkembang yang sarana kesehatannya.
Di wilayah yang medium risk itu memang ditutup.
Nggak mandang umur sih kelihatannya, kayak ya udah aja.
Tidak bisa datang ke pentas teater ini mungkin.
Efektivitas penggunaan chip dalam plat nomor kendaraan bermotor.
Agar bantuan kemanusiaan bisa segera masuk ke wilayah Gaza.
Karena trennya cukup meningkat ya di tahun ke tahun.
Bahkan bisa mencapai lebih dari 100 porsi loh pada akhir pekan.
Namun di SPKLU tersebut, Benny hanya bisa mengisi daya maksimal 22.000 kWh dengan hanya satu kabel pengisian yang tersedia.
Tuhan yang sungguh-sungguh. Sampai bertemu kembali dalam program yang sama minggu depan. Sampai bertemu kembali dalam program yang sama minggu depan. Salam dan doa kami menyertai Anda. Salam dan doa kami menyertai.
Pada saat sudah merdeka itu ya.
Jika ada update-nya nanti akan saya informasikan kepada Anda.
Kemudahan itu tidak hanya pada moda transportasi jarak jauh.
100%, ratusan ribu siswa di sekolah dasar di Makassar.
Pengen jurusan komposisi, pengen nulis lagu buat game sama film gitu.
Tetapi kalau misal kemudian semua elemen kekuatan dimasukkan, ya diakui atau tidak, potensi masuknya kelompok yang toksik itu.
Yang pertama adalah dari DPR, di mana tadi ada perwakilan dari 9 fraksi.
Pada Selasa menerima SK penonaktifan dari Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Dan untuk semua pendengar yang bersama dengan siaran kami.
Kayak belum tentu gue bisa main banyak gitu.
Itu signifikan terjadi kenaikan kasus.
Terus ada juga bisnis yang lain gitu.
Nah, karena itu di satu sisi memang di pasal 7 Undang-Undang Narkotika juga sebenarnya memungkinkan untuk menggunakan penggunaannya dalam hal kepentingan ilmu pengetahuan dan teknologi.
Untuk meminta bantuan Gulkarmat dapat dilakukan melalui telepon 1.
Nah, semuanya itu mau kita solve nanti bisa diluncurkan adalah program KTP Sakti.
Itu pelatih saya Mas Ruri. Mas Ruri ya.
Hiruk pikuk kemacetan yang terjadi di Jakarta memang sudah menjadi pemandangan sehari-hari.
Kalau dia tanpa nasi kayak sama sekali itu nggak pernah.
Data yang benar itu yang mana gitu.
Saya akan melakukan segalanya dengan kekuatan saya.
Oke, pilihannya dua nih Mbak Mai ya. Yang pertama antara sebelum buka sama setelah buka nih.
Sepertinya kalau kita lihat dari gambar yang ada saat ini.
Kalau dibilang lagi menurun 2015 sih.
Oh, betapa mulia kelaknya bertemu dengan Dia.
Kalau nggak salah dulu pernah akan dibuat.
Yang harus diadres oleh para pembuat kebijakan.
Kita langsung bergerak dan sebagainya dan sebagainya.
Sebenarnya sih gue lebih paham sama bentukan galon hiu ya.
Tentunya semoga pendidikannya bisa lancar, puasanya bisa lancar di sana ya.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat atau mengunjungi tempat yang berbeda.
Ya, sebenarnya kalau terkait dengan konsumsi.
Saya khawatir terhadap panen musim gadu ini.
Ya, bahkan juga ada isu juga nih, Mei, bahwa madu ini dapat menyebabkan diabetes jika dikonsumsi secara berlebihan. Nah,
Itu yang menjadi katakanlah tantangan kami di sini.
Apa yang terjadi di permukaan itu adalah seluruh bangunan apa pun dia akan robek karena dia memiliki arah gerak yang berbeda.
Selain cocok disantap langsung atau dipadukan dengan asinan Bogor.
Memasuki Gua Belanda, banyak besi di bagian dinding dan lantai bekas instalasi listrik.
Untuk periode 2020 hingga 2025.
Ya, kemudian setelah saya tahu ada anu ini, GSC ini, saya bilang sebenarnya nggak bagus juga tuh bikin gitu.
Tapi mereka bisa mengandung pencemar dengan batasan tadi 0,5.
Stasiun BMKG Jawa Barat di Kota Bandung mencatat pada periode 1 hingga 21 Desember 2022 saja,
Nah, ini yang saya rasa sesuatu yang wajar.
Memenuhi hak studi mahasiswa kurang mampu sesuai dengan peraturan akademik.
Dalam konteks demokrasi tentu ini tidak logis.
Dilihat sekilas ini sudah terlihat perbedaannya ya.
Dan orang lain itu tidak.
Mau. Gak apa-apa. Saya.
Data yang valid dan terverifikasi.
Nah, di mana saat itu saya sempat berbicara dengan salah satu pengunjungnya.
Partai Buruh Joel Fitzgibbon.
Karena gue juga tidak mau di saat gue menawarkan diri, tapi gue harus berinteraksi atau harus berdiskusi yang banyak birokrasi.

Berikut ini pernyataan Menteri Kesehatan Mark Butler.
Tentu saja krunya ada DOP-nya Theo Gehian.
Dan jangan lupa yang mendorong Perpu ini Pak Airlangga, Menko Perekonomian.
Awalnya sih mungkin belum terlalu familiar ya, karena mereka taunya unagi atau nggak tahu sama sekali.
Satu lagi pemirsa, temperatur di dalam kandang juga menjadi salah satu faktor penting.
Terus ada apa namanya, artistic directornya juga Budi Karuk.
Marilah siapa yang mau.
Masih diidentifikasi berdasarkan data lapangan.
Salam sejahtera kami sampaikan kepada para pendengar kami di mana pun Anda berada.
Persoalannya Pak, itu dinilai diskriminatif karena hanya diterapkan ke transportasi udara.
Kita lebih fokus untuk memberikan experience sebenarnya.
Alat transportasi penambangan, karena jangan lupa sektor pertambangan ini paling banyak menyerap solar ya.
Untuk pembuatan music scoring ini, Nick Edwin memakai proses layering dari berbagai instrumen yang dipakai.
Yang terdiri dari glukosa dan fruktosa akan mengalami penurunan kualitas.
Kalau di Indonesia nggak enak disebut serangan, contrasting lah atau comparing ya.
Anyar-anyar ya, orang yang barulah ikut orang, belum tahu pegang ikan, artinya kerja setahun, 2 tahun, langsung kerja sendiri kalau sekarang.
Emang awal-awal tuh juga emang pasti sedih gitu.
Dan pada zaman dulu ternyata terdokumentasikan itu bisa membantu.
Kita bicara tentang pengembangan kualitas permainan timnas Indonesia.
Di ATG itu kan dia mainnya gold.
Ya, tentunya kita tahu bahwa vaksin AstraZeneca ini kan merupakan vaksin yang platformnya viral vector.
Adalah suatu talenta yang indah.
Teman-teman, kalau ingin melihat hal-hal yang penting itu ikutilah di setengah jam yang lalu.
Ternyata memang benar paling banyak adalah soal pencalonan Gibran yang dianggap MK adalah sah.
Akan menjadi jaminan bagi mereka.
Nyokap gue main volley dulu, berenang gitu.
Mass product, nggak akan bisa compete sekali.
Di mana gelombang juga tidak terlalu tinggi.
Seperti Sinovac itu 2 kali.
Baik, kalau untuk panic buying sendiri itu bahkan satu hari sebelum saya.
Satu porsi nasi cikur dengan telur, tahu, lalapan, dan kerupuk.
Ditambah belakangan ada riset yang menyampaikan.
Tapi memang kalau kita lihat di.
Karena iktp ini gunanya bukan sekedar untuk pemilu.
Dengan kreasi pembuatnya, jajanan pasar yang tadinya terlihat biasa.
Ini pasti akan menjadi satu berkat bagi dia.
Dan biaya pindahan itu kadang tidak murah.
Dan untuk menarik mereka supaya mau ke puskesmas, kita berikan insentif yang lebih tinggi daripada sebelumnya.
Apakah memang benar-benar COVID-19 atau tidak.
Kalau Anda tidak bisa sama sekali untuk mengendalikan diri terhadap tawaran-tawaran tersebut,
Nah, ini kan sebenarnya kan memerlukan biaya cukup tinggi untuk menjadi sehat.
Itu keuntungan kalau misalnya Prof Mahfud mundurkan diri sebagai menteri.
Ketua Dewan Kerajinan Nasional Daerah NTT, Juli S. Laiskodat.
Tidak terlalu jelas mendengar suaranya.
Apa yang bikin lu step up?
Konglomerat yang butuh popularitas.
Dengan membobol pagar kos-kosan.
Ya, jadi yang pasti kita harus ketahui bahwa berdasarkan dashboard dari Kementerian Kesehatan dan Satgas,
Karena di selatan Jakarta itu berdasarkan data GPS.
Sementara warna biru yang dipakai oleh Prabowo sama Gibran itu menunjukkan warna biru yang santai.
Sampai kepada non fisik ya, psikologis.
Gung Weda juga memanfaatkan big data untuk menjamin kontinuitas produk tetap terjaga.
Extend. Earlier this year, we also started supporting surfing.
Nah, akhirnya saya tidur.
Namun tentu hal ini butuh kerjasama dari beragam lapisan masyarakat.
Hampir semua kebutuhan hewan peliharaan yang tidak ada di kota lain ada di sini.
Yaitu di mana berhubungan dengan lifestyle yang pengen kita punya.
Melalui serangkaian proses yang berkelanjutan.
Selain itu juga ada beberapa.
Tahun kemarin karena bioskop tutup.
Saya tahu bahwa ketika dulu saya tidak melakukan hal ini,
Lagi tuh gimana? Baru ini udah ada 5 tahun.
Penting nggak sih ini penyeberangan ini kan ada?
Masjid yang biasa kami datangi ini.
Bapa memberkati pendengar kami.
Tanggapan dan postingan. Ini bedanya apa, boleh dijelasin dulu?
Tetapi kalau melalui jalur politik silakan saja, toh sampai saat ini belum ada satupun partai politik yang secara resmi menyatakan akan menggunakan hak angket DPR RI.
Saya sampai di sini jam 8 kurang.
Janganlah kita menolak kesempatan yang kecil ini.
Inilah fakta yang keluar di persidangan.
Secara logika itu justifikasi umum.
Anak-anak saudara-saudara kita yang ada di luar sana gitu ya.
Melanjutkan ibu mertuanya yang sebelumnya berjualan di tempat yang sama sejak tahun
Nah, pas kemarin itu ya udah akhirnya
Yang paling penting juga adalah pemanfaatan yang berkelanjutan.
Dan kalau kita mendengar berita ini, jangan berhenti sampai di sini.
Harga gabah masih di atas Rp5.500.
Apa sebenarnya kebebasan itu?
Tahun gitu gitu. Apalagi kan mobilnya mobil gede ya.
Tapi begitu perhitungan dia pakai rekap manual.
Belum jadi rajanya atau menterinya atau apanya.
Dan prediksi dari Menteri Keuangan, kemudian Bank Indonesia harusnya kita di bawah 5.
Nah, kita tahu vaksinasi saat ini itu banyak yang orang sekitar.
Kami bersama teman-teman melakukan otomatisasi di bidang pertanian kami.
Rata-rata para buruh panen di tempat ini mampu memanen hingga 5
Jadi ganja yang bisa diolah menjadi medis.
Bahkan pedagang sate keliling paruh waktu.
Oh, kayaknya udah lihat kemarin di video itu Rocky.
Ini keuntungannya cukup besar gitu ya.
Perintah Allah untuk dijalani.
Pak Toto, ini kan juga saya baca rumah batik Serasan ini dijadikan sebagai rumah batik yang tempat edukasi bagi pelajar maupun masyarakat.
Modus penipuan ini menggunakan modus multi level marketing.
Mengingat bahwa kalau misalnya memang sama, apakah ini artinya bahwa ada kecenderungan bahwa kita patut waspada terkait hal tersebut?
Itu ada bagian yang keruhnya di lensa matanya. Ya.
Itu bentuk tanggung jawab moral kami Bawaslu Kabupaten Rote Ndao.
Tak ada yang tahu apa yang terjadi di dalam.
Mengungkap bahwa perempuan masih melakukan.
Emas. Mereka mungkin menyerahkan seluruh hidupnya untuk memperoleh harta dunia.

Makanya kemudian diperlukan yang disebut inokulasi komunikasi namanya.
Tak heran dengan rasa yang seenak ini menjadi daya tarik tersendiri.
Yang akan menemani saya untuk naik paralayang.
Bang Nasir, ini kan revisi Undang-Undang Narkotika sedang berjalan ya di Komisi 3.
Ingin menikmati apa namanya APBN.
Gue pernah kasih masukan ke Junas, itu kakak kelas gue.
Jangan lupa Anda dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com.
Nah, untuk negara-negara Arab.
Nah, hari ini saya berada di Queen Victoria.
Dibanderol seharga Rp20.000 per potong.
Sementara itu, dikonfirmasi perihal warga asing.
Pecahan kaca di lantai dapat melukai kita ketika berjalan menuju keluar rumah.
Mungkin Kalau Kak Icat sekarang cerita, pelatihku sama Cibutet cerita sih, kata Lagi pijet.
Gue liat-liat Tebas paling konsisten emang daripada semua podcast.
Seperti yang dilakukan oleh pemerintah ya, yang diinstruksikan oleh kepada kepala daerah bahwa PPKM Mikro ini berlaku untuk seluruh provinsi di Indonesia.
Nah, tentu peluang ini tidak berlaku untuk banyak orang.
Tapi setiap kali di table.
Siapa yang berani coba gitu kan? Ya kan?
Begitu juga dengan ekspresi pada saat bertemu dengan sesuatu.
Nah, apakah di balik kemudahan pinjol maupun paylater ini
Jadi gerak virus itu kan dengan orang ya.
Saling menyerang nggak apa-apa, tapi kebijakan, policy, visinya yang diserang, bukan untuk.
Menjadi spot favorit wisatawan untuk berenang.
Diskusi di luar forum debat.
Nah, Dokter Dika, kira-kira ini kan banyak yang menanyakan, jenis olahraga seperti apa, Dok, yang cocok dilakukan saat kita berpuasa?
Jadi biasanya event yang pernah gue bikin tuh signature 4 on 4 itu pure konsep gue.
Gempa susulan terkuat mencapai magnitudo 4, sedangkan yang terkecil sebesar 1,8 magnitudo.
Tak kehilangan akal, kini pengemudi PT-PT bahkan memberikan tawaran lain.
Yeah, that's what the community's wanting, and we have to answer that and change.
Udah mulai kelelahan, capek, bahkan udah bisa jatuh ke fainting, udah bisa sinkop, pingsan gitu ya.
Di Pulau Jawa. Dari hasil hitung cepat, wilayah Jawa Tengah yang disebut-sebut menjadi kandang banteng atau kantong suara PDI Perjuangan pendukung Ganjar Mahfud justru dimenangkan oleh Prabowo Gibran.
Sambil menunggu, kami menikmati suguhan teh khas Turki yang rasanya menenangkan dan memiliki aroma khas yang kuat.
Ternyata sayur itu membuat kita sehat gitu.
Pesan dari Ukraina itu ya ternyata.
Top up masyarakatnya. Bayar premi sendiri ya. Bayar premi. Premi tambahan di atas BPJS-nya atau premi yang selama ini mereka? Mereka mau.
Dan ini sudah diolah jadi mangut beong.
Dalam arti subsidi harga ini teramat penting bagi petani.
Iya bener, soalnya dulu 34 gak pernah kedengeran basketnya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Nah, untuk yang tulangan ulir itu yang 90 derajat, Pak. Oke.
Ya, ibaratnya tidak harus di jalan tol.
Lu emang awalnya emang suka atau agak kesulitan dulu awalnya pas pertama nyoba nih?
Yang menggantungkan hidupnya menjadi kusir setiap hari demi mencari rezeki.
Saya kira kita juga tidak terlalu buru buru, artinya mengiakan harus dicabut dan sebagainya.
Cukup tidak ya dampaknya terhadap ini?
Atau 2 minggu sebelum hari raya Lebaran.
Tetapi yang perlu dikhawatirkan adalah potensi kerusakan di permukiman padat penduduk jika gempa terjadi.
Katakanlah kalau seandainya PNS itu bisa menawarkan work from anywhere.
Oke, berarti ini artinya bahwa kalau kita melihat kegiatan kalau di Indonesia ini kan kegiatan selama Ramadan ini cukup banyak ya.
Nah, tapi kan apakah artinya industri dari batu bara sendiri itu
Kemarin lawan Bali United gak mau ngasih kok itu SM.
Untuk Jabodetabek, setidaknya 28,6 juta penduduk akan keluar.
Mulai dari bakso tahu, bakso ikan, bakso udang, bakso rumput laut, hingga bakso teripang.
Seorang seniman sekaligus karikaturis Indonesia yang hadir dalam kegiatan ini.
Seperti PUBG Mobile di smartphone miliknya.
Mengungkap cara para dukun pengganda uang melakukan trik mereka.
Sehingga kalau ada ketakutan untuk ditutup-tutupi, kami akan pastikan bahwa ini tidak akan terjadi.
Dalam perkara ini, empat hakim menyatakan pendapat berbeda atau dissenting opinion.
Maksudnya cara berpikirnya sama, ada trigger yang sama.
Maka apabila dekat pemukiman, maka tidak harus gempa magnitudo besar untuk menghasilkan dampak kerusakan.
Namun, di balik itu semua, Delman juga menjadi bukti bahwa masih ada manusia.
Orang langsung takut ya melihatnya.
Poinnya adalah Badan Pangan Nasional harus menjaga kewajaran harga di hulu dan juga di hilir.
Baik, pertama kita harus memahami apa sih sebetulnya hal-hal yang membuat kita lebih bahagia.
Kita fokus di area di mana memang hutannya masih bagus juga.
Apalagi anak-anak ya, anak-anak kecil yang harus dioperasi tanpa anestesi bisa dibayangkan rasanya seperti apa.
Pemerintah Amerika juga kan dulu kan ingin jadi broker ya dengan solusi ini.
Nah, langkah-langkah yang telah dilakukan oleh pihak Polda dalam hal ini khususnya.
Serbi Wanita yang telah kami hadirkan ke ruang dengar Anda.
Di salah satu perusahaan.
Nanti lu tinggal jawab agree or disagree.
Tetapi akan lebih baik jika kebijakan 3M tetap diterapkan.
Ribuan orang pada tahun ini.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya akan menjatuhkan sanksi tilang.
Bener orangnya itu keren lah, bener-bener legend lah dia.
Untuk memenuhi pesanan nastar saja.
Pak Mahfud saya rasa tidak akan mengkritisi, kita tidak ingin mengkritisi siapa.
Sehingga kalau perhitungan saya.
Saat ini kita masih terus melakukan upaya-upaya penyelamatan.
Sebagian besar masih dilakukan di rumah sakit.
Atau mau disiangin supaya agak panas?
Ya Mbak Prita. Ada beberapa perbankan juga sudah mengeluarkan fasilitas pay later.
Jadi selama saya pensiun.
Saat ini pemerintah sudah menyiapkan 2 juta dosis vaksin PCV hingga akhir Desember 2020.
Tapi apakah ini berpengaruh terhadap Belt Road Initiative ini?
Yang bikin sekarang persaingan di timnas tuh makin asik lah.
Ini soal moral gitu kan. Kita.
Pas kembali. Pas kembali plat nomornya berubah.
Dan pelayanan yang tidak berasal dari kerelaan hati.
Tetap prinsipnya di rumah itu untuk mengurangi kegiatan masyarakatnya.
Banyak sekali dan ikut deg-degan juga.
Oke, untuk perputaran ekonominya sendiri.
Tapi ya artinya sama.
Perbedaan tenaga mesin yang semakin besar.
Ini akan disambut euforia, tapi ternyata tidak sepenuhnya euforia dia di Korea Selatan sendiri ya.
Kemudian terdapat lemak omega 3 dan 6, juga beragam vitamin, mulai dari A, B, D, hingga vitamin K.
Mengembangkan karir saya gitu.
Sidat juga memiliki siklus hidup yang lebih panjang dari belut.
Ada nggak yang lebih efektif lagi bagi khususnya negara-negara yang memang mendambakan?

Apabila kita sudah bisa mulai beradaptasi dengan olahraga.
Ada rumor kan, gue kan emang banyak nge-follow ini kan.
Walaupun mayoritas masyarakat di sini bukan Muslim.
Posisinya Indonesia tuh di mana sih gitu.
Terus sekarang itu dia ngelatih pemain cowok.
ASN gitu ya. Yang ini apa namanya sampai.
Di mana platform adenovirus 5 direkayasa.
Kadang bangun pagi nih sholat. Ah, tidur lagi, masang alarm 6.30. Bablas juga.

Jangan-jangan ini ada pesan ya.
Iya, kalau buat sistem segala macem ya keberuntungnya kan saya dapet pelatihnya di NSA kan juga Mas Inal kan.
Hingga buang sampah saja tidak diizinkan.
McCann mengatakan bahwa rumah tangga.
Karena pembagian rekening ini akan memudahkan dia, Mas Yuda, dalam hal mengelola keuangannya.
Masih belum puas melihat pemandangan asri?
Kebijakan terbaru yang baru diumumkan oleh Perdana Menteri kemarin bentuknya adalah sebuah stimulus.
Namun ternyata lihat, masih digunakan untuk parkir sepeda motor yang semestinya tidak boleh dilakukan.
Lalu yang kedua, Anda perhatikan asuransi kesehatan.
Tidak mungkin santri itu ke depan akan menjadi dirinya.
Suasana Jogja banget juga ada di kawasan Cimanggis, Depok, Jawa Barat.
Bagaimana melakukan percepatan industri digital.
Artinya ya ada pemangkasan 50% seperti halnya.
Selain itu, warga juga berharap kawasan ini bisa ramai.
Yang mana ada dua tingkat parkiran sepeda yang bisa digunakan sekiranya di area bawah sudah penuh untuk menambah kapasitas sepeda di sini.
Tumbuh 5,05% disumbang ekonomi pada kuartal 4 2023 yang tumbuh 5,04%.
Tubuh, kaki, maupun tangan dengan luas dan lincah.
Di depannya saya lihat ada Ivar Jenner.
Sebagian orang Ukraina yang berusaha untuk.
Sudah beberapa pekan belakangan Abah membuka jasa sol sepatu di kontrakan kecil tempat ia, anak, menantu, dan cucu-cucunya tinggal.
Semua di kantor polisi tanya, kenapa kamu?
Terus gara-gara supporternya datang.
Response that excluded some of the most.
Menteri Agama Republik Indonesia, Menteri Agama Malaysia dan Singapura.
Dia pidenya tuh dagingnya tuh banyak banget, berasa banget maksudnya.
Pasti akan ada konsensus-konsensus antara partai politik ke depannya.
Football family kita juga bisa dibawa ke ranah pidana.
Khususnya di bulan Juni ini aktivitas ekonomi apakah menurun tajam.
Karena di masa pandemi kami malah concernnya di fashion.
Ini antara lain bikin yang begini.
Artinya kami juga nanti dalam rangka meningkatkan pelayanan kepada masyarakat.
Hasil tanaman hidroponik yang dikelola oleh komunitas.
Can to see if there's anything happening in the population.
Ada live setnya juga, ada DJ setnya juga.
Beragam kuliner yang tersedia di titik kemacetan Jakarta.
Fanatismenya luar biasa. Kayak lu lihat di kolom komentar.
Yang justru jadi harusnya dihukum berat.
Kemarin juga kan pernah sempat sampai operasi ini gara-gara bocor.
Dengan membuat modul-modul pendidikan, maka kualitasnya kita akan sama.
Pemerintah memitigasi dengan bantuan El Nino di bulan November dan Desember.
Jadi dari jalur ini 15 meter ke kanan, 15 meter ke arah kiri itu yang tidak boleh sama sekali dibangun.
Jangan dipakai ini untuk kampanye ya.
Terus akhirnya kepikiran tuh pas kuliah udah jarang banget tuh ngikutin.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Bogor, Jawa Barat.
Kita tahu nih di fase grup D pertandingan perdana dari Timnas Garuda akan melawan Irak nih Bungkus.
Mahkamah Konstitusi pun sempat pernah mengeluarkan putusan terkait dengan sistem proporsional terbuka.
Sehingga kalau kita lihat dalam Direktorat Krimsus ini sendiri, khususnya di divisi Krimsus.
Sementara saya statusnya sebagai saksi.
Di kilometer 99A Cipularang.
Karena tadi target dari Pak Menko maupun Gubernur BI tahun depan 2,5% plus minus 1.
Jadi kita harus pentingkan dua.
Karena listrik bisa padam dan sistem sprinkle dapat menyala.
Sejumlah orang memandang sebelah mata penyakit asam lambung ini.
Menteri Bowen mengatakan masih terlalu dini untuk memperkirakan apakah pemerintah akan mampu mencapai target itu.
Namun, hal tersebut perlu didukung beberapa aspek penting, antara lain mampu membangun visi karakter animasi.
Bahwa pada saat climb, pada saat pesawat sedang naik,
Setiap hari Nur Ali bisa mereparasi sekitar 100 hingga 120 tas jemaah calon haji.
Sarana kekinian untuk bisa menawarkan ide gagasan tentang demokrasi.
Yang pengen gue tau tuh.
Lebih works kalau misalnya dia ngambil mungkin DeMar DeRozan.
Menurut indeks kesulitan persewaan bulan ini, para penyewa di Australia mengalami tekanan yang belum pernah terjadi sebelumnya.
Di rest area juga kita siapkan PKLU dan juga tentunya posko-posko polisi total yang sudah kita koordinasikan dengan Polda Jabar, Jawa Tengah besok ya.
Anda bisa juga melakukan konsultasi ke dokter ataupun juga ahli gizi.
Yang nargetin itu siapa sih nggak tahu.
dan kami juga mengucapkan bahwa ketiga bakal calon presiden ganjar pranowo dan juga andis baswe dan sudah hadir di istana negara
November 2024 kita udah pilkada.
Vihara tertua yang ada di sini, Vihara Tridharma Bumi Raya.
Silakan cek. Jadi mau harga itu berapa ya BPKP lihat.
Hakim langsung tegas bahwa kesaksian itu di bawah sumpah.
Nah ini lu kalau udah lihat wawancara tentang sepatu Jordan apa pun pasti lu familiar lah dengan orang ini lah.
Seakan-akan ketagihan impor barang bekas.
Makanan berat nih. Tempat kedua adalah Huki. Sebuah kedai makanan khas Hong Kong yang
Karena kan rata rata pekerja muda, keluarga muda.
Tapi kalau KRL bekas karena sudah dimanfaatkan di Jepangnya 20 sampai 25 tahun, ya sisa waktunya tinggal sedikit.
Kita punya lapak, terus kita berjualan lewat motor.
Di kawasan Menteng, Jakarta Pusat ini.
Bentuknya juga udah berubah, warnanya berubah gitu.
Berbekal pendidikan seminari dan perjalanan pengembaraan spiritual,
Kira-kira salahnya di mana ya?
Merugikan mereka dan mereka anggap sudah pada tahap.
Terus butuh proses masak yang lebih lama dong berarti.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Kita nggak tahu mungkin di bawahnya ada kasus-kasus serupa yang kita tidak ketahui.
Tapi komitmen Pak Erick Thohir menurut
Karena menekuni seni batik tulis tradisional sejak belia.
Mirip sepak takraw menggunakan kaki.
Karena prinsipnya adalah yang dicegah itu adalah.
Itu bisa dicegah untuk tidak kembali kambuh dengan mengkonsumsi isoflavon dalam kedelai yang secukupnya.
Di mana kita mengarah kepada disiplin fiskal untuk menetapkan defisitnya tidak setinggi pada tahun ini dan juga tahun 2020 kemarin.
Jadi jangan kita hidup ini dengan cara menjelek-jelekkan orang supaya kita muncul.
Beberapa kelompok minoritas melaporkan nilai terendah dalam hal kelayakan hidup.
Mungkin karena ya ketebalan tubuh juga kayak saya minum itu ya niat ingsun lah.
Tapi sekarang kok kalau ini mungkin keluar dari topik ini ya maksudnya.
Pada tahun 2020 selama kebakaran hutan musim panas hitam dan pandemi COVID-19.
Ya, kebetulan kita di Tom's Icon tersendiri, kita di Ramadan punya spesial adalah Modern Indonesian Highlight.
Kalau dilarang kita bingung.
Mid Oil Flats of Singapore itu pada posisi apa?
Nah, melalui jalur laut ini kita bisa menikmati keindahan alam seperti hutan bakau di belakang saya ini.
Setelah ada Asian Games kita punya, ya saya berharapnya Persis akan terus begini gitu.
Tentang besi ini, itu kan ada tulangan utama sama ada tulangan sengkang ya.
Kolonel Peter Lerner mengatakan hasil penyelidikan akan diberikan kepada Yayasan World Central Kitchen, tempat para pekerja bantuan yang tewas itu, dan kemudian akan dipublikasikan.
Karena virtual concert kan butuh treatment, butuh ibaratnya butuh sponsor lah.
Oke, tapi memang di sini sendiri publik dengan misalnya tadi kalau Mas Asarari katakan bahwa.
Karena mereka tidak tahu dan ada suatu pola atau kebiasaan yang kadang itu sedekah ya.
Dari rangkaian kereta api tersebut, seperti itu.
Namun sekali lagi, kalau Anda perhatikan tadi, ada ukurannya ya.
Pernah menjelaskan soal penyakit maag. Begini katanya. Jadi penyakit maag itu atau kita sebut dengan
Bukan terduga doang ataupun pakai petunjuk-petunjuk yang tidak saintifik.
Hingga sistem peringatan dini bencana dan tempat pengungsian.
Menggoreng kerupuk dengan pasir bisa membantu meminimalisir kandungan kalori.
Dan juga aktivitas kesehariannya ini bekerja atau kuliah atau justru lagi jalan-jalan nih di sana? Hmm.
Ya pemirsa ya, jadi sudah matang.
Dan sebelum kita tutup episode ini,
Sehingga tidak ada lagi persaingan head to head yang membuat kemudian mereka menjadi sangat tidak efisien dalam pengerjaan proyek ya.
Jadi secara rotasi lebih enak gitu ya.
Dia nawarin 25% sehari gitu.
Choipan biasa berisi bekuang dan ebi ataupun daun kucai.
By the way sebenarnya konsep dari BDD itu sendiri tuh apa sih?
Tambahan topping seperti cakwe, semur telur, serta ati ampela.
Tentunya kami juga sudah mengutip Presiden Joko Widodo juga menyoroti masalah kelangkaan ini.
Dikembalikan lagi ke tanah masyarakat.
Ini kan proses masih berjalan 3 bulan ke depan ya.
Yang tadinya 3 derek kita tambah 5.
Inilah Abah Min Maulana atau yang akrab disapa Abah Maulana oleh sanak kerabatnya.
Ini sangat berbeda sekali dengan kalau itu mau dikait kaitkan dengan kasus Duren 3, ini sangat berbeda.
Niat saudara untuk apa itu? Untuk supaya mati dia atau bagaimana?
Kalau kita bahasa Inggris nggak apa-apa.
Kuliahnya di mana juga ya, tugasnya banyak juga segala macem.
Tapi juga kita kerjasama dengan operator boat.
Roti yang dijual pagi ini adalah roti yang telah dibuat sehari sebelumnya. Itu
Kementerian BUMN menyebut nantinya direksi hanya mendapatkan remunerasi dari BUMN.
Ketika MK mengeluarkan putusan, kemudian pemerintah mengeluarkan perpu.
Emang harus per orangnya.
Naskah ini cukup rumit.
Karena import pun itu kan sudah lewat.
Kalau memang demikian percaya diri pada efikasi vaksin, kenapa hanya di luar ruangan saja?
Artinya pergeserannya puncaknya itu tidak mendekati, tapi sudah bergeser 1-2 hari sebelum pelaksanaan hari H.
Selalu merasakan seperti ada ganjalan.
Biasanya angkot jurusan Kota Kertapati berhenti di dekat barisan becak motor.
Gapnya. Dan gapnya ini akan kita perkecil terus supaya pembiayaannya ini bisa. Kita.
Bahwa bulan April tahun 2021 dengan April 2020 itu pasti jauh berbeda bermakna.
Oke, nggak pakai lama-lama, kita ke Jakarta Gudang.
Salah satu center yang punya mid range cukup bagus sih Vincent gitu.
Juru bicara Satgas COVID-19 Wiku Adhisa Smito menjelaskan.
Emang berarti kan ada yang hebatnya juga tuh dulu.
Sebagai pengganti Perpres nomor 107 tahun 2015.
Bentuk segitiga menjulang menggambarkan kontur geografi Papua.
Tetapi mereka akan mati dan meninggalkan harta itu.
Yang menarik, keduanya juga tengah bersaing untuk menjadi top scorer Piala Dunia 2022.
Apakah Pak Dery juga termasuk tim jurinya begitu?
Dan kita transfer knowledge-nya ke tenaga kesehatan di kader posyandu.
Jadi selama beberapa minggu ini, Mbak Desi.
Tapi ini bapaknya udah dapet.
Saya berjalan menuju ke lantai dasar tahap 3.
Bagaimana Anda menanggapi klaim yang disampaikan oleh Pemprov DKI Jakarta ini?
Terima kasih untuk update Anda bersama kami di News Hour.
Dan juga ada grup EDM Tanah Air Weird Genius.
Diuji komitmen mereka terhadap menghadirkan kondisi Indonesia yang
Peraih medali emas Olimpiade Rio 2016.
Setelah menunggu sejenak sambil ngiler melihat lahapnya para penggemar.
Ternyata ceritanya banyak sekali ya.
Kalau misalnya kita lihat dari equity dan expectancy theory gitu ya.
Maksudnya gue sendiri juga gak nyangka gitu. Terus akhirnya.
Kementerian terkait menyebut permintaan cost overrun ini.
Nah, untuk Anda berdua, Saudari Yuliniati dan Aminiarti,
Dan tidak geresak gerusuk.
Apalagi untuk yang apa ya, beli-beli jalan-jalan ke mana-mana itu kan hilang itu uangnya.
Akan mengajak Anda sarapan gulai. Hahaha. Tapi kali ini gulai bukan sembarang gulai. Warung gulai yang
Hubungan kasih saya dengan Tuhan tidak akan berhasil.
Laporan tersebut mensurvei lebih dari 25.000 warga Australia.
Namun ternyata masih banyak pelanggaran yang terjadi karena trotoar seharusnya digunakan hanya untuk para pejalan kaki.
Jadi biasanya kan waktu itu sempat dimainin bareng.
Dan mulai Kamis pagi di SDN Minasa Upa di Kecamatan Rappocini,
Pantesan langsung beli rumah di Pondok Indah.
Namun bisa juga dalam bentuk cair.
Sampah air sekitar 15.
Kalau misalnya suatu institusi melaksanakan kumpul kumpul bersama, apakah itu buka bersama ya.
Nah, kalau biasanya kalau mendadak kan pasti harganya udah mahal. Lebih mahal.
Sempat tidak sadarkan diri setelah aneurisma di otaknya pecah.
Kalaupun ada misalkan ya, ada peningkatan tidak setinggi pada pertengahan tahun kemarin.
Karena kita harus melihat produksi dalam negeri.
Sudah cari info, browsing, dan rekomendasi dari salah satu teman, cobain di situ.
Terutama yang memberikan bunga seperti obligasi atau surat utang.
Atau bahkan mendapat luka bakar seperti yang pernah dialami salah seorang warga desa.
Udah mau 30 menit aja nih.
Tapi memang dengan adanya gangguan penciuman ini kualitas hidup seseorang tuh pasti akan turun ya.
Kalau misalnya bisa dilihat lebih detail, ini ada tulisan atau drawing.
Mendapat persetujuan dari DPRD Kabupaten Deli Serdang.
Kok tadi gue udah sempet ngobrol juga sama Ko Jojo sebelum Iya, Bu.
Walaupun ya kita lihat tahun lalu aja sebenarnya.
Tapi end game ini seperti apa dan berapa lama?
Ya, yang pertama, lagi-lagi Perpu ini menunjukkan hanya seperti copy paste isi.
Selain ibadah, kemudian kita juga mohon doa restu.
Selain belanja kita meningkat subsidi.
Kita udah lama banget nih, Chan, sebenarnya kita nggak tag, Chan.
Kita 3,08.
Lebih cepat. Tapi karena kita mikir.
Nah, ya itu Jawa Timur ya boleh dibilang all star juga. Kemarin kita udah sempet nanya juga ke Reza Guntara, ke Firdan gitu.
Saya pun juga pernah, padahal saya udah pakai sunscreen ketika saya arung jeram gitu ya.
Dan juga yang penting bahwa perempuan sudah ada di legislatif.
Warung bubur ayam ini buka dari jam 3 sore hingga 11 malam.
Selanjutnya saya beralih ke perajin lain, yaitu Muamal.
Mengundang untuk melakukan investasi.
Nah, dengan kenaikan harga pangan yang tinggi seperti sekarang ini,
Membernya itu dari Sivitas Akademika UI.
Mungkin jadi titik balik juga dari Bali United ya.
Jadi orbit yang seharusnya mungkin lingkaran atau elips itu akan terganggu oleh keberadaan lubang hitam.
awrindonesia@yahoo.co.id.
Sebelum terjadi lonjakan tadi.
Dan seorang anak berusia 11 tahun dari Queensland.
Yang gue bawa waktu dulu SMA masih belum dimainin.
Menteri Luar Negeri Mesir, Jordan, Saudi.
Semakin sini apalagi setelah si All Star Game ini, All Star Week.
Masyarakat kita masih menjadi bagian.
Awalnya, limbah pecahan batu marmer yang sudah dihaluskan disusun sesuai dengan motif yang diinginkan.
Dan gak ada keuntungan finansial buat kalian?
Badal haji adalah kegiatan menghajikan atau mewakilkan orang yang belum berhaji.
Menjadi penarik becak motor.
Oke, jadi kan konsepnya dalam penghasilan kita itu kita bagi tiga.
Tidak hanya disajikan dengan bumbu super pedas, mangut juga dimasak dengan bumbu yang tidak pedas.
Nah ini ngomong-ngomongin ini nih apa, lu basket juga kan udah cukup lama juga lah ya abis dari kelas 5 SD itu.
Kan, karena lebih kalau pakai sunscreen seharian itu kan lebih yang ringan ya.
Tapi kemudian memang harus dibuktikan apakah ini pengaruh vaksin ataukah pengaruh lainnya.
NTP kita, nilai tukar petani kita hari ini adalah khusus untuk tanaman pangan di atas 100.
Begitu terbuka saya deketin.
Berbicara soal narasi, kerjasama dengan siapa saja, Dini?
Saya mau ke Alvin di Seoul, di Korea Selatan. Di sana sendiri bagaimana respons masyarakat yang nanti ini bulan Juli, kurang lebih satu bulan lagi,
Bisa nanti cepat sobek, cepat rusak.
Yang paling banyak proporsinya di Kementerian Perhubungan gitu.
Kalau ya kita, yang ganja kita, yang khususnya asal Aceh, itu THC di atas 18%.
Karena kemudian di Omnibus Law yang ada namanya prinsip.
Keputusan ini dilakukan KPK berdasarkan peraturan KPK nomor 1 tahun 2020.
Datangnya lebih awal, ada di restoran sebelah gitu ya.
Gue tanya kalau ditolak itu dapat email nggak gitu kan. Kata
Target kok 2020 sampai tahun depan deh.
Saat ini ya sudah barang tentu negara berkembang.
nah sebenarnya juga sebelumnya kita sambil mencari data data yang sangat berharga
Diamkan dulu ya sampai mencapai suhu ruangan.
Kemudian yang perlu dipertimbangkan juga tentunya adalah.
Tapi inflasi sudah 43% total inflasi selama 10 tahun terakhir ini.
Apa sih Mbak untung ruginya memiliki dua variable ini sebagai pilihan, Mbak?
Jadi flora normal usus ini juga termasuk dalam mekanisme pertahanan tubuh kita.
Konsumsi masyarakat yang bisa menopang pertumbuhan ekonomi kita tetap positif sampai akhir tahun nanti?
Dan menurut gue kalau semakin banyak.
Utang dari hampir 300.000 orang.
Dan 14% di antaranya meninggal dunia akibat virus ini.
Jadi sepak bola ini ya harapan kita bersama-sama.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Iya, cnn.id/newsletter ada di sini. Di sini ya.
Yang paling berat adalah di kilometer 4766, arus baliknya numpuk di 66.
Kota ini sudah dijalankan. Luar biasa, Dokter Dante. Salut.
Atau lebih dari 5 juta jiwa.
Solarnya berapa, gasolinnya berapa, seperti itu ya.
Agar tidak memasukkan properti mereka ke dalam pasar sewa jangka panjang.
Karena kebutuhan kembali gitu ya.
Perayaan warisan budaya Australia yang dinamis. Terlibat dalam perbincangan tentang asal muasal bahan ini adalah cara ampuh untuk menghormati dan merangkul kekayaan tradisi Australia.
Maksudnya nyaman nggak sih pakai helm ini selama balap? Sempit,
Lumayan banyak waktu senggang dan tampaknya waktu senggang ini yang kamu pakai.
Kalau kamu ngeliat diri kamu tuh legenda nggak?
Tidak sejalan dengan jumlah uang tunai.
Karena aksesnya ke Laut Hitam tuh hanya lewat.
Jadi satu kegiatan bank bisa juga malah ada bunganya, kan bisa.
Jadi bukan hanya kita bisa melindungi dan melestarikan.
Ia mengatakan bahwa meskipun pengalaman para veteran penting.
Di mana memang triggernya salah satunya itu memang adanya elit-elit politik yang kemudian saling bersilang pendapat.
Peselancar yang hendak menjajal ombak di Krui begitu ya.
Salah satunya menu pempek tornado hot lava, pempek spiral super panjang berukuran 60 cm.
Apa juga akhirnya terjadi beberapa peristiwa yang kita tidak inginkan.
Iya kan, apalagi sekarang sports photographer tuh banyak banget.

Oke, ada dugaan tiga oknum ini diketahui memilih targetnya dari grup komunitas orang Aceh, Mas Reza.
Akan ada 45.000 kendaraan per hari yang melintasi Tol Cisumdawu.
Ini tentunya menyebabkan situasi semakin membekat.
Kehadiran Ronaldinho mampu memicu semangat anak-anak.
Jadi fungsi plankton atau fungsi mereka untuk mengontrol populasi plankton itu penting.
Kita fokus pada keselamatan penumpang-penumpang pada dua kereta api tersebut.
Tentang kehidupan bernegara untuk sekarang?
Gak bisa main di kuliah kayak gini.
Ini kebutuhan pokok kita.
Karena memang masing-masing sumber gempa itu sudah memiliki masa matang sendiri-sendiri untuk rilis energi sendiri-sendiri.
Karena saya pikir itu juga tidak realistis.
Tidak ada kan tadi. Oke. Ya, thank you.
Mungkin teman banyak sana kemari.
Loh, kok ada Ebot SBO Top gitu kan.
Seperti bus rapid transit atau BRT.
Tapi kalau untuk yang berprestasi pasti ada.
Apakah itu konflik agraria akibat sektor pembangunan perkebunan?
Kita dibantai Argentina 5-0, Yugoslavia.
Lalu diuji tuh, benar nggak ini data-data.
Mumpung harganya masih murah dan orang lagi pesimis. Kenapa pesimis?
Nah, itu kan memang sebenarnya badan kita lagi fit-fitnya.
Dengan harga tersebut, omset yang bisa didapat dalam sebulan minimal 625 juta rupiah.
The really differential treatment.
Tapi secara prinsip kan mereka setuju kan.
Ya berarti kita tuh kayak nggak support, kita nggak menghargai proses dari pembuatannya itu.
Hingga 1 juta rupiah sekali kirim. Ini sudah termasuk biaya pengemasan kendaraan. Ada sejumlah.
Yang sifatnya informasi elektronik yang bersifat pornografi saja, Heranov.
Sehingga dari awal tahun lalu kita semua memang sudah mempersiapkan stok di Bulog.
Setelah Asian Games 2022 berhasil jadi bintang bagi tim Indonesia.
14 hari. Nah, ini dia.
Kemudian muncul serangan balik dari sesama koleganya menteri, menteri dari Nasdem.
Banyak populasi warga keturunan Rusia.
Karena ikutan daftar ya. Di-create gitu loh.
Yang beralamat di Jalan Angkatan 45 nomor 16 Wonosobo.
Kita ingin semuanya bangga bahwa kita adalah salah satu negara yang sumber dayanya ini sangat sangat diverse ya.
Apalagi jika minyak yang dipakai menggoreng digunakan berulang kali.
Maksudnya ada UMKM yang juga akan berjualan di sana.
Masyarakat di Kampung Pulo masih memegang teguh adat istiadat.
Namun saat ini pihak berwenang kesehatan memperingatkan warga di pesisir timur.
Begitu masuk, kami langsung disambut dengan deretan baklava yang menggiurkan.
Yang selama ini sudah menjadi golden standard dalam tes COVID-19.
Tanpa daya untuk membangkitkan diri mereka sendiri.
Daerah-daerah mana yang sekarang baru panen?
Kemudian di dalam proses pergeseran tersebut ada tanaman, ada keramba, itu juga akan dihitung.
Sebenarnya melalui film Monisme ini.
Kalau gambarnya nanti naik tinggi jangan panik, tenang aja.
Digital dan pengertian cara.
Awalnya Abah mampu berkeliling hingga kota Bogor.
Dan kita adalah tugasnya adalah mendukung apa yang sudah disiapkan oleh STY.
Dalam waktu kurang dari satu jam nanti.
Yang dianggap tidak lolos karena tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Kalau kita nggak tahu teorinya.
Tapi juga beberapa kali tembakannya Prastawa saat itu tuh pemecah kebuntuan.
Ternyata sangat banyak sekali.
Ingatlah dan kuduskanlah hari Sabat.
Supaya ke depannya kelangkaan ini tidak akan terjadi lagi.
Yang kedua, rekomendasi dari Komnas HAM menyimpulkan tidak ada tindak pidana kekerasan ataupun penganiayaan.
Ya itu biasanya begitu sih selama ini.
misalnya untuk iritasi sangat berat dan bahkan juga merusak tubuh gitu ya tapi juga berbeda dengan zat asal yang tersebut
Tapi kalau kita mau sedikit lebih real lagi,
Punya berpikiran atau mereka.
Timeline mengenai surat keputusan itu.
Menurut pihak Puskeswan, kebanyakan hewan datang karena keluhan flu dan permintaan untuk steril.
Pertanyaan atau ingin mendapatkan seri pelajaran Alkitab Suara Nubuatan.
Anda mampu nggak melakukan tracing?
Kenapa, tapi kenapa Rocky belum datang gue ya?
Agar aroma dari kacang hijau dan ketan wangi saat proses memasak, tambahkan daun pandan.
Sudah ada 2.170 letusan konflik agraria di seluruh sektor.
Dan saingannya itu tuh poinnya tipis-tipis semua, Om. Hmm.
Rivaldo juga sempat main bareng lah.
Maka tidak heran jika para pemilik reptil biasanya merasa lebih aman jika menitipkan peliharaannya.
Dalam kondisi yang AC-nya terus nyala, kita.
Baik, baik. Kami tunggu informasi selengkapnya dan juga kejelasan tentu untuk keadilan korban dan keluarga.
Kemudian kan nilai ini diserahkan kepada.
Apakah ini masih akan menjadi salah satu faktor yang akan menghambat pertumbuhan ekonomi ke depannya?
Tapi justru yang penting adalah jangan sampai gara-gara dilonggarkan.
Yang merupakan mungkin awalnya kan kalau nggak salah saya dalami itu.
Genting dari tanah liat ini mereka jual seharga 1 juta hingga 1,3 juta rupiah per 1.000 genting.
Ke depan, pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan terus menambahkan armada mikrotrans.
Sekaligus penawar rasa kangen Anda pada suasana rumah nenek di Jawa. Indrayani Laksmi, Soni Sulistiono, Depok, Jawa Barat.
Di Wiladatika, di Taman Bunga.
Masyarakat perlu mewaspadai tanda dan denyut jantung dan nadi cepat.
Benar-benar pelajari apa yang membuat Anda bahagia supaya pengeluaran tersebut tidak sia-sia.
Tapi sebenarnya memiliki nama yang berbeda-beda.
Maunya juga begitu, jadi kan lebih murah ya.
Ada di event Ice Cream and Dessert World yang digelar di Transmall Cibubur Depok, Jawa Barat sejak 17 hingga 27 November.
Melalui hal-hal sederhana, seperti mematikan televisi.
Itu orang-orang yang selalu ngikutin aku sih.
Untuk menerima atau menerima dari masyarakat.
Masing-masing satu di masing-masing.
Cuma ya itu apa yang disebutin BDD sama apa yang sama yang disebutin sebenarnya.
Nilainya 420 sekian juta.
Pagi Pak, ini kita masih bicara mengenai beras kali ini Pak.
Pada ngeliatnya ke si OKC sih ya.
Kami juga terima kasih kepada para pendukung yang sudah memberikan apresiasi.
Responnya juga kurang lebih sama seperti tadi yang dicapai oleh Sinopharm ya.
Tawaran dari Bali United.
TNI, khususnya tentang kasus ini karena sudah menjadi bola liar di masyarakat.
Begitu banyak pemain bagus di Satria Muda.
Terus pas sebelum wabah corona ini.
Dr. Sonia Brown, mengatakan ketika evakuasi perlu dilakukan,
Kalau jadi pemain bola, Mimin kulitnya kayak Bapak Vincent. Tapi dulu pas sekolah kayak gitu. Oh gitu. Gue
Kondisi tenggorokan yang tidak terhidrasi dengan baik ini.
Kolaborasinya bukan dengan saya langsung ibaratnya, tapi dengan mesin yang saya bikin.
Tapi yang paling banyak sendiri adalah di kota Solo ini.
Bener-bener nggak di standarnya.
Kalau touring gitu sih kebanyakan pakainya full face gini.
Dia bener-bener kasih.
Jadi saat ini momentumnya adalah mencari saham-saham yang biasa membagikan dividen interim.
Waktu zaman lagi sebelum-sebelum Olimpik ya.
Siomay di sini tak pernah sepi pengunjung.
Jadi ya karena di sana dapet duitnya gitu kan.
Dengan bola atau kok yang dikenal sebagai Apollo.
Itu yang sticknya ditambah cup.
Nah, bagaimana kalau dicampur dengan es krim?
Mampu mengusir rasa penat akibat macet.
Terus nanti kita juga ada special performance yang tidak akan disebutkan di sini.
Enggak sih, paling cuma pull up pull up doang. Nggak bisa kayak yang pull up sampai naik gitu tuh, nggak bisa.
Itu 2004 kan udah lulus SMA ya masih main.
Biak Numfor ini sebagai salah satu destinasi wisata.
Proporsi perempuan sangat besar.
Tanpa kompas moral, masyarakat kita tidak memiliki arah yang jelas dan menjadi bingung dan tergelincir.
Emang cuma buat ini aja sih hype.
Saya nggak mengatakan karena saya pengamat ekonomi.
Streetball yang proper apa streetball yang bagus secara bisnis?
Satu-satunya. Makanya 11-nya juga apresiasinya alhamdulillahnya bagus lah ngapresiasinya.
Dan itu akan punya akibat, walaupun Nana pasti akan ada orang yang mengatakan.
Kalau dukanya ya kita sembahyang tuh semuanya masing-masing.
Sudah kemudian isu ini terjadi. Kalau harga minyak naik berarti semuanya naik dan sebagainya dan sebagainya.
Nah, memang apa saja sih syarat barang-barang yang harus ada dalam hantaran pernikahan dan apa pemaknaannya?
Latihan emang Coach Milos desain sistem.
Komitmen mereka untuk bekerja menjadi abdi negara.
Seakan-akan kita bisa beribadah di Masjidil Haram karena kita langsung sujud di hadapan kiswah.
Di dalam program acara Lagu untuk Anda.
Jadi data identifikasi habitat dan pergerakan mereka.
Seperti premium dari 13,9 menjadi 14,9, medium dari 10,9 menjadi
Serta sejumlah makam pengikutnya, penyebaran Islam di wilayah ini pada abad ke-7.
Ini tahu angka ini bagaimana?
Oh, saya akan tinggal selama sekian tahun.
Kalau yang Iya, kalau gue lihat beberapa video lu sering main di SIS, sering main di Citra Cemara, itu apa tuh? Di TLJ. Klub itu ya? Atau apa tuh?
Selain perajin, dirinya juga merupakan dalang wayang klitik.
Termanipulasi, tertipu, seolah olah trading, kemudian dia menyetorkan uangnya.
Ku perlukan Dia tolong hidupku.
Jadi kita juga dengan proses penyaringan.
Cabai ini tidak bisa cukup lama bertahan.
Bukan melukis biasa, Erin memilih melukis wajah atau sketch dengan media glitter yang memiliki warna emas.
Atau mereka sudah tes antigen atau PCR berlaku 72 jam.
Namun, jika pembangunannya tidak diawasi dan prosesnya tidak dikelola dengan seksama,
Jadi sambil menikmati suasana Indonesian Night Market.
November dan Desember itu dikeluarkan oleh pemerintah dalam bentuk beras.
Kemudian ketika itu terjadi,
Pemudik yang mengakses jalur utara dan jalur selatan diminta waspada.
Di masing-masing universitas kan punya kuotanya ya.
Ada tuh yang mungkin di beberapa tempat lain yang harus diarahkan begini begitu.
Hasil laboratorium kepada para konsumen.
Mulai berkumpul di pinggir lapangan Gajah Mada.
Mungkin ada hubungannya dengan lokasinya.
Jadi seperti namanya, Komisi Women in Motorsport.
Pilihkan, ini adalah untuk para pendengar yang sudah memberikan respon untuk posting kami.
Itu kan ranah orang dewasa.
Samantha Mostyn mengatakan dia berkomitmen untuk melayani Australia dalam peran tersebut.
Sejumlah hal bisa didapatkan anak dalam kegiatan belajar menggambar dan melukis.
Jadi kayak sekolah gue ikut kejuaraan basket, kejuaraan basket.
Engagement ini yang kemudian menunjukkan bahwa apakah pure pembahasan di media sosial itu adalah pembahasan publik.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Kalau mereka yang lahannya 0,2.
Usaha ini ia tekuni di tengah pandemi COVID-19.
Jadi kami bolak-balik antara Jogja dan Gunung Merapi.
Bahwa dalam konteks dinamika hampir selalu ada pihak pihak atau lawan lawan politik yang.
Dan target awalnya itu sebenarnya 91,8 triliun.
Ya, memang kredibilitas pemerintahan baru itu nanti menjadi sebuah pertaruhan besar ya.
Harapan kami semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Selanjutnya Anda mungkin tahu ya, ada tokoh fiksi Superman dan Superwoman.
Kalau ada yang mau mencoba belajar membuat brem, bisa langsung melancong ke kota Surakarta.
Untuk menarik lebih banyak wisatawan tentunya.
Untuk melakukan kontrak komersial.
Jadi mereka lebih banyak menghabiskan waktu malam di Turki pada musim panas.
Tapi waktu di season ya gak dimainin lah gitu loh.
Emang jauh banget, Bu, kalau di sis tuh?
Yang tanpa sengaja dia membuang tabung yang berisi duit itu.
Kita akan lanjutkan obrolan ini di episode selanjutnya.
Sehingga sekali lagi saya meminta utamanya pada bupati,
Ikan, ada babi, ada pokoknya namanya.
Ternyata banyak guru-guru tidak tahu ya dan tidak paham.
Bukan ke tenaganya, Pak. Polanya masih bingung, Pak. Ini tangan ke mana, kaki ke mana.
Dan kemudian berita juga sudah mengabarkan bahwa di Busan sendiri diperkirakan angka masyarakat yang pulang kampung meningkat hingga 20% ketimbang tahun lalu.